Rekayasa lalu lintas satu arah dilaksanakan selama tiga kali pada pukul 9.45, 10.15, 12 hingga pukul 12.40 serta pukul 14.40 hingga 15.20.
Serta membawa sejumlah antaran dan rantangan menuju lokasi acara di kantor Kelurahan Kukusan.
Berarti Pak Jokowi nggak akan semudah itu mengambil alih Golkar.
Apakah itu mengantisipasi putusan MK tentang batas usia capres dan juga cawapres, Kang Idam?
Atau di dunia lah, 30 menit per hari berjalan kaki.
Setiap harinya petugas dan tenaga kesehatan yang di sini bisa melakukan tes hingga 2.000 orang.
Saya melihat bahwa anak anak yang menjadi korban itu seolah olah dibiarkan oleh negara.
Anda pasti tahu persis bagaimana Lady Diana dan juga sekarang.
Them. They refund the money to the customer, of course. It's up.
Sehingga saya kira tutupnya toko buku ini adalah konsekuensi dari kelambatan merespon perubahan teknologi dan perubahan konsumen.
Jadi waktu itu ceritanya adalah.
Nah, ini juga harus diantisipasi soal overcrowdingnya, gitu, Mas. Baik.
Agar betul-betul diyakini aman di Indonesia.
Lu kan di UPH kan, kalau di UPH kan ikutnya banyak ya, kayak liga mahasiswa.
Tapi pada saat prosesi melukat itu.
Di ketinggian yang kita miliki, setelah itu baru lihat lagi.
Cnn Indonesia Breaking News akan kembali, tetaplah bersama kami.
Sebenarnya sudah berapa kali hal ini terjadi?
Oh, supaya nggak ke mana-mana juga nih ekornya.
This is a real disease. It must be.
Di antara penyimpangan yang kita saksikan adalah.
Per onsnya tergantung jenis sayur yang dipilih.
Kita nggak pernah tahu. Nah, kalau kemudian nanti.
Tapi ini kan masyarakat jadi bingung ya, pemilih terutama menjadi bingung.
Dari mata turun ke pusar, ayo kita kulineran pasar. Nah, kulineran pasar kali ini nggak
Jadi kemarin kan ada 5 kasus, 2 positif.
Kalau perlu mereka perlu ada tes rekam jejak mereka sebelum mereka diangkat sebagai guru atau guru ngaji.
Tapi ada satu sosok lagi yang juga jadi bahan pembicaraan nih dan udah.
Jadi kalau dilihat dari pendidikan.
Boleh dijelasin nggak cup sleeve event itu sebenarnya apa sih?
Memicu orang untuk datang menggunakan public transportasi dan mobilitasnya dengan berjalan kaki cukup banyak.
Warga berkumpul untuk bersama-sama menikmati makanan yang telah dibawa dan disediakan.
Di MP pernah istilahnya banyak juga lah klub klub yang lu pernah.
Desainnya itu tetap mengedepankan warna kayu natural ataupun warna-warna earth tone dan juga warna-warna netral.
Artinya ketika kami menyampaikan perlu ada kajian ulang, perlu review.
Dan bisa saja jauh lebih murah.
Tadi disesuaikan dengan kondisi pasar gitu ya.
Setiap tahapan proses pemilihan.
Syukur-syukur Pak Erick menjadi cawapresnya.
Sehingga pilihan-pilihan teknologi menjadi sebuah
Ini ya contoh kerugian baru gitu ya Pak.
Yang memang harus dikocok untuk mendapatkan busa saat dituang ke dalam gelas.
Eh, Ging, tapi setahu gue kan papa mama lu awalnya gak setuju.
Tapi seru tahu nggak Piala Dunia U17 di Surabaya kapan?
Timeline yang Anda suggest itu seperti apa?
Meskipun pengaduan kita sangat luar biasa.
Dan yang lebih utama itu bagaimana.
Tapi saya beruntung sekali dikasih kesempatan sama KBRI Seoul untuk menyambut kedatangan.
Di tangan Prio Anggoro, puding jelly diolah sedemikian rupa dalam wadah kelapa utuh.
Walaupun memiliki ukuran raksasa, singkong ini memiliki tekstur yang lembut dan rasa khas ketika sudah dimasak.
Sesuai dengan ketentuan yang kita edarkan itu, maka kita harapkan dapat dilaporkan ke dinas kesehatan setempat.
Nah, kalau kita melihat ke belakang, Mbak ya.
Masuk partikel. Partikel masih bisa masuk.
Lagi ancaman pelemahan ekonomi Tiongkok gitu.
Masih boleh nggak saya ngontrak di sini gitu.
Terletak di Pekanbaru Riau, terdapat objek wisata bernuansa Asia Timur.
Oleh koalisi pejalan kaki menyurati dan juga.
We have with the survival of people who have suffered with long COVID.
Vaksinasi dosis pertama di Jawa Timur per 20 September mencapai 12,8 juta atau 40,07% dari target.
Kalau anak Tenganan karena sudah di lingkungan seperti ini kan mau tidak mau.
Jadi awalnya ECPAT itu adalah singkatan daripada End Child Prostitution in Asia.
Seperti telur, tempe tahu, dan ikan pari.
Terus selalu saya tanya, ada nggak ya ketakutannya tadi sampai seperti yang viral-viral di video-video?
Kayak antar jurusan gitu gitu fakultas.
9 kilo yang satu, karena ada 5 itu, 9 kilo.
Kayaknya kalau gue sih percaya percaya ya.
Kemudian ada lagi perang perang apa tahun 73.
Anda paham apa yang harus Anda kerjakan. Baik.
Bagus untuk mendesak negara-negara.
Sehingga pihak consumer ini.
Ardia Putri, Didin Iswandani, Surabaya, Jawa Timur.
Saya ke Komisi 9.
Namun jika diserang balik, maka serangan selanjutnya akan lebih besar.
November 2018, Masud Yunus, Wali Kota Mojokerto, menjadi tersangka suap pembahasan APBD tahun 2017.
Jadi nanti setelah di masyarakat selesai, maka nanti akan datang orang diabetes dengan COVID.
Kalau letusan yang dibangun oleh kegempaannya mungkin bisa.
Tapi zaman sekarang mah anak muda nggak punya utang.
Yang kemudian hasil CT-nya sangat rendah, tapi orangnya sama sekali tidak merasakan ada gejala-gejala.
Perut sudah mulai lapar nih.
Tentu saja tak mudah, sebab objek yang digambar sewaktu-waktu bergerak. Ya itu challenge-nya di situ karena kita nggak tahu.
Pada 30 April nanti.
Istilahnya dimediasi oleh Indonesia.
Sebagai salah satu pusat penyebaran agama Islam di Jakarta.
Bisa sebenarnya di sepak bola itu hanya sedikit.
Karena pejalan kaki dengan public transportasi nggak bisa dipisahin.
Ataupun untuk masyarakat yang melakukan tes mandiri.
Dep. Dep, dep, dep.
Satu grup yang terdiri dari 8 sampai 10 orang akan diberikan kesempatan bergantian maksimal 60 detik untuk mencoba wahana ini.
Bali tapi lu udah bela MP tuh.
Aku masuk CLS kelas 5 atau kelas 4 gitu.
Sebelum ditentukan gubernur definitif pada pemilu 2024.
Lulus pesantren, kita mencoba untuk berkarya.
Tapi hari ini Israel menjadikan Rumah Sakit Indonesia sebagai markas mereka.
Nah, kecuali kalau memang yang bersangkutan harus mendapatkan pengobatan atau harus dengan alasan kesehatan.
Jadi buat yang belum merit dari mulai sekarang.
Sehingga kita tidak boleh menutup-nutupi data.
Kenapa nih memilih Kebun Binatang Bandung untuk libur Lebaran tahun ini?
Kita rasakan sendiri goyangannya seperti ini, hanya ekornya saja ini.
Dan pelapisnya itu kan boleh dikatakan juga cukup baik, cukup bagus.
Mulai dari robot, eskavator, drone, hingga makanan siap saji untuk pengungsi.
Waralaba yang tadi pemiliknya mempunyai uang lebih tidak. Ini yang kami.
Itu udah segitu apa namanya advance-nya gitu ya.
Dan ini kita sudah mulai ketahuan begitu daerah-daerah yang kemarin berapa yang paling tinggi, berapa yang paling rendah.
Sambil ngajarin anak tentang budaya Asia, nggak jauh.
Kalau kita bilang apa solusinya, aku mungkin highlight solusi yang jangka waktunya medium sampai long term.
Membantu Israel dalam menghadapi serangan Iran kemarin bahkan.
LPSK berharap kepada majelis hakim dapat memutuskan untuk memerintahkan jaksa.
Satu kali masak itu sekitaran lebih dari 50 porsi.
Anda juga bisa menemukan penyu-penyu berukuran besar yang bersahabat ini.
Secara global ini memang sedang bermasalah.
Disponsori oleh PAN dalam hal ini.
Kemudian berikutnya lagi private sector.
Tapi kalau ini individual gitu nggak terlalu.
Karena kan membutuhkan pembahasan antar kementerian.
Jadi tidak cocok dengan teori Pak Jokowi itu.
Jadi akses, kemudian ada pelaku situasional, harganya murah, penegak hukum juga tidak begitu ketat dalam mengawasin aksesabilitas yang dilakukan oleh pelaku kejahatan seksual.
Yang penting gue bawa payung, mendung tanda-tanda hujan.
Ini menjadi sebuah tantangan tersendiri karena.
Ya udah akhirnya mereka kasih nama Es Teler gitu.
Tapi sayangnya saya tidak bisa mengikuti.
Maka kekosongan ini digunakan oleh Israel untuk menempatkan pasukannya sebagai perisai.
Seperti kesalahan yang tidak disengaja.
Maupun aktivitas fisik ataupun olahraga untuk meningkatkan metabolisme.
Ya, kekerasan seksual pada anak mengalami metamorfosis.
Ketujuh, memiliki waktu untuk diri sendiri.
Jadi sebenarnya tahun pemilu ini malah waktu yang bagus untuk akumulasi saham ya.
Boleh dan tidak boleh, ada constraint dan tidak ada constraint, itu kita tahu.
Jadi aku bisa tahu di dalamnya ini karena ya Srikandi itu bahkan sekarang ada karena
Daging ini kebutuhan nasional itu sekitar 720 ribu ton setahun.
Dibanding orang dewasa, artinya dia menghirup udara itu pasti frekuensi lebih sering daripada orang dewasa. Itu juga meningkatkan risiko bisa terpajan.
Bagi semua orang itu apa? Ada.
Dan Muhammadiyah itu tidak pernah apa namanya berpolitik praktis.
Yang beritikat baik mau meminjam.
Untuk itu di sini nanti juga akan disediakan atau dibantu oleh petugas untuk diberikan EFIN agar bisa melaporkan pajak.
Tapi Kak, waktu itu yang masuk ke CLS bareng kakak itu ada gak yang sekarang masih di CLS atau udah pada main di Liga Pro?
First class memiliki 18 tempat duduk berwarna abu-abu dengan susunan 2.
Terkait dengan investasi di dunia properti ya.
Semua dari laboratorium fasyankes yang ada itu diharapkan bisa mematuhi.
Dan inilah yang namanya.
Kelihatannya dari tiga kandidat kemungkinan pemilu bisa berjalan dalam dua putaran gitu ya.
Menghapus kejahatan khususnya kekerasan terhadap anak termasuk eksploitasi seksual dan juga trafficking dan lain sebagainya.
Di mana naturalisasi itu dibatasi usianya 18 sampai 30 tahun.
Jadi biarpun banyak yang katanya kecewa.
Virus positifnya sudah selesai.
Jadi kita perlu diversifikasi menu.
Dari seluruh provinsi di Indonesia.
Nah, kita akan mengutamakan mereka yang sedang melakukan pelayanan.
DKI Jakarta juga masih.
Kalau kita solid di Jawa Timur.
Karena prosesnya, saya nyoroti khusus kaitannya dengan proses kartu merah yang.
Tujuannya agar suhu kulit turun.
Kan kadang-kadang mereka itu kalau belajar sambil ini.
Eh, ini ngomongin tentang karir basket lu lagi kan.
Yang saya lihat tuh wasit begitu ribut ribut gini.
Namun sebelum mencobanya, Anda wajib mendengarkan penjelasan dan instruksi keselamatan terlebih dahulu.
Oke, saya nanti ke Pak Jazilul terkait dengan anggaran.
jadi ada undang undang dua puluh tiga dua ribu dua tiga puluh lima dua ribu empat belas tujuh belas dua ribu enam belas
Mereka harus menangisi untuk mendapatkan harga yang lebih baik.
Jangan kita mengharapkan semua tuh harus murah.
Gue juga dapat banyak pelajaran.
Dilihat dari pernyataan-pernyataan Bu Mega.
Kuota pendidikan dokter spesialis yang ada sampai sekarang.
Jangan dihujat netizen lagi.
Yang masa itu polusi udara di situ, di Beijing, di Shanghai.
Dan mungkin cocok juga ya dengan si jengkolnya ini nih.
Jadi kabupaten kota yang sudah mencapai dosis satu sebesar minimal 70% itu untuk seluruh sasaran.
Tapi penting infrastruktur yang mendukung justru keberpihakan terhadap pejalan kaki.
Ya, periode bunga tinggi tadi.
Lanjutan dari kepemimpinan nasional itu.
Tapi sampai saat ini belum ada pengumuman resmi gitu ya, secara resmi ada berapa jumlah WNI yang terdampak karena banjir bandang ini ataupun dari longsor.
Kalau saya boleh bacakan datanya, saya pegang dan setiap Senin kita ada evaluasi.
Berkeliling dari satu kota ke kota lain.
Sekolah itu minimal sekolah itu 1,5 kilo.
Tapi juga cerita-cerita di luar arena yang mungkin tidak banyak orang tahu. Dan podcast Si Paling Sport ini akan dipandu saya, Si Paling Sport 01 Erlangga Wisnuaji.
PKB itu bertambah kursi.
Jadi kredit masih tetap bertumbuh dengan baik.
Tapi tenang saja, Anda tidak perlu lama menunggu.
Saat ini pemerintah pusat dengan pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Satu kilogramnya bisa dijual
Saya sampaikan bahwa ada kebutuhan kita harus mencangkok.

Dan semoga kita juga melakukan edukasi ini kepada pemirsa kita ya.
Untuk beduk berdiameter 1 meter, proses pemasangan kulit dilakukan beramai-ramai.
Menantikan, yaitu dari Bapak Henry Baikuni, beliau dari Queensland ini. Dan Profesor.
Belum punya cukup waktu untuk mengerti apa implikasi positif dan negatif.
Dan kita mendengarkan pelaku usaha jasa keuangan.
lima puluh lima itu pokoknya xt emang jalan terus sih gue liat ya
Jadi ya, saya kira kita akan manfaatkan.
Yang kedua, ketika kemudian banyak vaksin dilakukan, itu ada beberapa kabupaten kota yang melebihi.
Bahwa dalam proses menuju hasil itu.
Karena setiap lembaga kementerian itu punya hitungan.
Tanaman sukun sejak dahulu memang banyak ditanam di pekarangan rumah warga di kota Cilacap.
Makanya saya menggunakan benchmarkingnya sebagai seri B.
Dalam sehari, kedai tersebut dapat menjual sup ayam kampung hingga 80
Jalan, trotoar, dan lain-lain.
Milih buat ikut CLS buat liburan setelah juara ABL gitu.
Biasanya cowok kan kalau sama basket, apalagi di Bali kan kayaknya kultur basketnya kan cukup oke tuh.
Pengemudi harus menunggu terlalu lama.
Ketaatan, bahkan ketahanan uji seorang Ratu Elizabeth yang kedua.

Masih harus dikuatkan, ditingkatkan.
Tadi menarik sekali ya profil di Indonesia mengenai kekerasan yang terjadi kepada anak.
Bubuk arang dicampur ke dalam adonan waffle, lalu dipanggang selama 6 menit.
Apakah nanti masuk dalam kementerian tertentu untuk makan siang gratis ini?
Tidak adanya otoritas yang lebih tinggi.
Jadi gini, salah satu apa ya, kayak
Saya bukan bicara asumsi apalagi pendapat pribadi.
Tapi berbalik, berbanding terbalik kalau misalkan yang melakukan pelanggaran itu kita ke apa namanya ke Qatar, langsung buru-buru cepat lihat VAR loh.
10 ton nanti yang akan diangkat.
Say two bags or three bags of food. Sometimes they deliver one and they take two. Customer call us.
Dan ternyata masih ditolak oleh masyarakat sekitar dan proses mediasinya belum selesai.
Sebelum ayunan ini bisa digunakan, ada upacara ngayunang damar atau lokan.
Itu apakah artinya Pak Surya mengatakan tidak perlu menggugat ke MK?
Itu terjadi di berbagai tempat, menimpa minoritas, walaupun itu minoritasnya Muslim.
Tapi kalau bisa Bulog itu apakah Bulog sampai saat ini dia mempunyai stok yang cukup? Kami
Jadi begini, kalau di partai kan itu sudah disampaikan berulang kali sama Pak Prabowo.
Tapi kalau saya nih Pak nonton di TV ya.
Rare item atau yang jarang banget itu apa sih kira-kira?
Dua orang lagi, Joko sama Widodo.
Namun, kita tidak bisa langsung menggunakan bambu yang baru diambil dari kebun ya.
Dan kita tunggu ya kegiatan-kegiatan berikutnya.
Kemudian di Amerika beberapa kota juga bergerak dan seterusnya.
Masakan Dobo. Baunya, memang sangat ingin segera makan ya.
Lakukan tindakan, ada reconstruction gitu loh.
Kalau situasional itu sebetulnya orientasi seksnya bukan pada anak-anak.
Iran ini adalah salah satu regional power di kawasan Timur Tengah dengan kekuatan militer yang cukup besar gitu ya untuk di kawasan Timur Tengah.
Para pengembang untuk mengatasi hal ini, Mas?
Kan ada ini sama pelatih.
Pencalonan Gibran Rakabuming Raka yang ditetapkan KPU sudah sesuai dengan konstitusi.
Begitu yang salah adalah konsumen.
Mas Kay dengan istri gitu.
Dari kisaran berapa sampai berapa nih, Ko?
Ada hanya satu orang saja tadi sampai dipegangin oleh tiga orang gitu saja.
Kita sudah mengumpulkan dan meregistrasi.
Kayaknya kayak gitu dia. Kalau nggak gitu malah justru ada masalah ya kan. Karena kan
Sehingga melingkar mengikuti pola dan tersusun rapi.
Kehadiran badan pangan ini setidaknya menunjukkan kemauan pemerintah.
Oke, kalaupun ada yang menawarkan fasilitas tes PCR gitu ya.
Gula aren yang memang masuk di situ sebagai pemanis.
Misalnya bagaimana kita agar menyediakan variasi hidangan yang tidak terlalu.
Yang kita tahu bahwa kalau bicara evaluasi yang nomor satu.
Internasional terjadi excess demand minyak sawit ya, dan tentunya termasuk minyak goreng gitu. Jadi anomalinya di mana?
Jadi untuk itu benar-benar kita testing strateginya, lihat sekarang.
Langkah-langkah telah dilakukan, penyidik Satreskrim Tangerang Selatan bersama laporan polisi tersebut melakukan serangkaian proses penyelidikan.
Akibat dari campuran antara kekebalan artifisial karena vaksinasi plus.
Ini ada yang ditunda kurang lebih.
Kita tuh sudah betul-betul dilihat di dunia bahwa kita tuh bukan hanya ada ombak yang
Kita bikin sendiri dengan spesifikasi yang tepat untuk kita secara pribadi.
Kementerian Teknis harus diawasi, Kementerian Teknis berapa luas produksi kita.
Pasti akan terasa segar di lidah.
Karena dari bergerak, kemudian nanti ada juga faktor kemudian penekanan-penekanan di lututnya harus dikurangi.
Games aja, seru-seruan.
Namun tidak pulang kampung karena memang sudah turun-temurun bertempat tinggal di Bali. Dalam
Tapi kita mengatakan masih lebih.
Dengan menyumbangkan prestasinya ke tanah air.
Perbaiki keturunan kita, perbaiki genetik kita. Itu.
Menyampaikan siapa namanya, itu makomnya.
Ada posisinya dari 24 hingga 44 menteri.
Banjir ini juga berdampak pada operasi atau jam operasional dari kereta bawah tanah.
Karena di banyak negara juga kalau kita lihat kemarin ya.
Tapi luar biasa sih orang-orang di sini, sangat luar biasa.
Nah, ini aku aja, aku 3 besar di kelas aja masih bisa, kenapa aku dilarang gitu.
Nah, berarti ini kesempatan IBL beres dipanggil lah ya.
Orang Bali itu di dalam proses menyucikan.
Ini Carmel, salah satu kamar kita.
Sebagai individu, rumah tangga, atau dunia usaha.
Helmut Hermawan juga sudah diamankan dan dilakukan pemeriksaan terhadap Helmut Hermawan.
Ada 13 kantor perwakilan di sini yang juga sudah memiliki target masing-masing.
Tapi banyak kemudian pakar epidemiolog membaca bahwa melihat sebetulnya varian Omikron ini besar kemungkinan sudah terjadi juga terdeteksi di daerah-daerah.
Dalam sehari sudah pasti habis 150 porsi.
Pasukan Israel telah menjadikan RS Indonesia di Gaza menjadi markas mereka.
plus satu di konvensi Partai Golkar, Pak Prabowo udah berusaha.
Gusdurian-Gusdurian yang ideologis juga banyak.
Keberadaan Buntet Pesantren menjadi bukti lain bahwa syiar Islam di tanah Cirebon terus berkembang dengan segala dinamikanya.
Kopi diketahui memiliki sejumlah manfaat, di antaranya menjaga konsentrasi,
Nah, kondisi ini sepertinya selalu berulang. Kalau kita bicara kasus kenaikan harga LPG juga mengakibatkan efek domino kepada pengusaha warteg.
Udah nggak merah harusnya, orange.
Kasus kekerasan seksual terhadap anak pada tahun 2022 ini mencapai lebih dari 9.500 kasus.
Itu kemudian sudah mulai ada banyak masalah-masalah di

Kita mesti kuat menahan beban puluhan kilogram di atas pundak dengan berjalan kaki.
Yang membuat kita harus menuju ke sana.
Tetapi dia merusak kerukunan di sini.
Terima kasih Pak Sarbini Abdul Murad, Presidium Mercy Indonesia sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia News.
Jadi pasti udah bisa nebak nih tema yang akan kita angkat hari ini apa.
Misalnya yang punya tenaga listrik sendiri.
Ada yang menginginkan 19 sampai 25.
Pasca tentunya tindak lanjut kita melakukan pencabutan situasi pandemi COVID-19.
Karena coaching staff pengen kalau misal kamu mau ikut PON ya udah.
Digunakan untuk tidak melakukan apa-apa.
Cara efektif untuk memerangi penyebaran informasi palsu.
Namun Arya menyebut perolehan suara tidak akan jauh dari hitung cepat dengan toleransi sekitar
Yang harus ditegaskan ya, ada dua hal yang memang terpisah gitu ya.
Melukat telah menjadi tren wisata spiritual populer di Bali.
Nanti ya artinya dikasih obat painkiller ya untuk di awal.
Sebenarnya gimana sih, Pak? Yang pertama ya.
Apalagi ada TNI, ada Polri, tadi kawan-kawan wartawan, terus kemudian atlet begitu ya.
Dan ketiga, data pribadi tidak dapat digunakan untuk keperluan selain penanganan COVID-19.
Kenaikan sejumlah harga kebutuhan pokok seperti beras dan sayuran membuat pelaku usaha warung Tegal harus memutar otak.
Tak hanya mengevakuasi, pengalaman mereka di antaranya.
Nah, pupuk kita itu, urea kita cukup.
Prosesnya itu adalah uang yang asli sama pelaku utama yang pembuat itu difotokopi.
Ini karena jumlahnya masih terbatas.
Yang kita tangani di tempat saya.
Food goes very cold. By the time they
Tadi seperti yang Pak Kadir sampaikan.
Supaya mereka bisa mendapatkan target anak-anak, mereka masuklah ke lembaga pendidikan.
Dr. Feni, terima kasih banyak atas waktunya.
Dan tentunya hal ini dapat berdampak kepada kesehatan kita.
Masa nanti ada tamu dari luar pengen makan nasi kebuli.
Dan juga data pengguna. Ini juga masih ditakuti oleh masyarakat menjadi ancaman.
Kalau yang tidak proporsional nanti akan diadon kembali.
Gue mempertanyakan diri gue, bisa nggak ya gue hidup dari basket?
Jadi satu tahun itu satu kali.
Periksa dengan sangat serius.
Lu kan di Tritunggal kan ikut DBL juga ya, kenapa lu ikutnya yang 3x3?
Yang terkoordinasi secara nasional di masa depan.
Jadi buat mereka tidak menikah itu bukan hanya persoalan keamanan finansial atau apa namanya kesejahteraan, tapi juga keamanan fisik.
Tapi artinya vaksin dalam negeri sudah bisa juga dimanfaatkan selama tadi memiliki nomor izin edar yang bisa digunakan untuk pemberian vaksinasi di layanan.
Terutama kasus narkoba terus bertambah setiap saat.
Lewat konsep hunian indoor outdoor atau menempatkan tanaman hijau dalam ruangan.
Yang pada musim pemilu diputar di layar televisi.
Kemudian ternyata apa yang dicanangkannya itu menarik minat untuk membentuk ECPAT di beberapa negara.
Sekalipun memang ada sejumlah kursi yang hilang ya.
Jawa Timur I terkait dengan capaian.

Karena kita manusia dari asalnya kan kita memang makhluk yang berjalan kaki.
Karena panen raya itu grafiknya begini.
Nah, itu yang jangka panjangnya.
Cahaya matahari sudah menerangi, namun sanitasi adalah persoalan lain.
Tidak ada yang sempurna di dunia ini.
Melanjutkan pembangunan tidak berarti.
Gerindra sendiri sebenarnya sudah ada nggak sih komunikasi politik dengan P3 sebelumnya terkait dengan keluarnya Sandi ini?
Dana pembelian KRL ini merupakan gabungan dari penyertaan modal negara.
Ya, masjid masih kondisinya.
Bapak ketika mengajukan prediksi ini lalu seperti apa respon pemerintah, Pak?
Kita gimana ya, sebenarnya nggak ada yang.
Salah satunya adalah makau yang didatangkan dari Brazil ini.

Dagingnya lebih tebal, manis-manis pahit.
Mas Akmal, Anda melihat bagaimana ini soal keberpihakan wasit Nasrullah Kabirov asal Tajikistan yang dianggap
Jadi pertukaran udaranya secara gedung itu harus melakukan beberapa kali per jam untuk bisa meningkatkan ventilasi di dalam gedung.
Jadi tidak saja di istana negara-negara republik, tapi di dalam kerajaan yang monarki.
Semakin tinggi spending masyarakat.
Ya, di polisi, ya, jaksa itu sudah ada peraturannya semua.
Nah, ini juga berpengaruh terhadap sistem keamanan kita gitu loh.
Sampai sekarang kalau gue inget lagi ya, titik tolak gue gitu.
Pluk, selamat datang di dunia, silahkan berjuang.
Memang disebutnya tadi yang hijau, kemudian P3 begitu ya.
Selain ada perlindungan konsumen.
Mereka lah dijadikan inilah orang yang dinomorsatukan.
Dan semoga bisa membantu mengurangi jumlah kekerasan terhadap anak-anak.
Kitanya nggak punya stok, itu kan juga susah.
Kan belajar namanya bro.
Tidak ada kejahatan yang berani dengan transparansi.
Jadi aku nyimpenin tuh foto-foto mereka dari
Di mana saya duduk? Who are you? Saya bilang, Ambassador Indonesia. Oh, you find somewhere else. Oh, saya marah. Ini.
Sepertinya dia terus ingin merawat harapannya untuk bisa maju di 2024.
Jadi kita dari kecil udah melihat proses ritualnya seperti apa.
Karena infrastruktur berupa jembatan yang menghubungkan.
Bagi Cynthia, sarapan merupakan waktu makan yang tak boleh dilewatkan oleh keluarganya.
Tidak ada salahnya mencoba buah durian mentega ini ya.
Seperti ada helm, ada sikut lutut.
Neraca pangan ini sebelumnya memang menjadi isu apa ya, strategis gitu ya.
Untuk melaksanakan pembelajaran tatap muka secara penuh.
Cuman mungkin reformasi ini mungkin ada dua ya.
Di Denpasar, Bali, anak-anak bisa mempelajari budaya dan kesenian khas tanah air.
Jadi kata kuncinya adalah bermain menonjol dalam pertandingan.
Sudah beberapa lama memang terdengar pengunduran diri ini.
Ya, selamat pagi menuju siang, Sufi. Ini kalau informasi tadi jam 8 kan agak tersendat ya di sana.
Dan supaya memang stok pangan ini bisa menguatkan bangsa Indonesia.
Jangan lupa untuk meningkatkan skill memotret agar bisa menghasilkan foto berkualitas. Laisa Nisa.
Tapi ada juga yang meragukan keamanan data penggunanya.
Nantinya akan ada tiga kelas penumpang, premium, ekonomi, bisnis, dan first class.
Masih merah, bisa ungu atau bisa orange, kuning atau ke warna hijau.
Karena platform juga menjadi penyedia bisnis seks pada anak.
Sesuatu yang netral, sesuatu yang humble gitu ya.
Tapi kita di sana tetap bisa kumpul di kafe, kita dekor-dekor.
Dan tentu saja ya jangan malas untuk jalan kaki.
Dan Challengers ini kita akan berpeluang kembali untuk masuk ke sirkuit berikutnya, yaitu World Tour dunia.
Itu melambangkan tentu ada kubah besar itu tiga anak. Oh.
Bukan yang lainnya. Itu fix dan clear.
Termasuk dalam sport sebenarnya.
Kalau itu dulu pas itu gimana kulturnya basketnya di Jember waktu itu?
Tapi sudah mengeluhkan problem pada tulang.
Nah, karena mereka jadi tenaga honorer.
Tapi karena tidak dibicarakan di hadapan publik.
Kalau di TV memang menitnya sudah menit 90.
Disentuh dengan lagu gitu, kesenangan gitu, dengan hobi mereka. Nah,
Itu surat protes adalah langkah tepat yang dilakukan PSSI untuk mengingatkan kepada AFC agar wasit-wasit bisa memimpin dengan adil sesuai dengan regulasi yang ada.
Nanti kita jelaskan semuanya agar masyarakat yakin betul.
Satu kaleng diisi 32 kerupuk.
Supaya kesadaran masyarakat terhadap kebutuhan vaksin ini juga sudah mulai maksimal, optimal gitu ya.
Sushi di sini memang tidak menggunakan beras Jepang.
Yang ini persis seperti si Angsel kemarin.
Kita merasakan sendiri kan dampaknya.
Game itu tinggi sekarang.
Merekalah yang sesungguhnya punya.
Dan biarkan suhu adonan turun menyerupai temperatur ruangan.
Gitu Bu ya. Ya, saya rasa.
Antonio Gagliardi sendiri memposting 2 atau 3 hari yang lalu.
Apakah kemudian pihak sekolah sebelumnya pernah menggunakan jasa transportasi dari pengelola bus ini?
Sehingga mungkin timingnya sangat belum tepat untuk diberlakukan pembayaran untuk vaksin COVID-19 berbayar.
Ya, apalagi hanya sekedar publik ya. Bahkan sekarang ini bukan publik lagi.
Salah satu bukti bahwa.
Makasih Mas sudah menyempatkan di tengah kesibukan nih.
Sehingga jumlah kasusnya meningkat, penanganannya terbatas, akhirnya masyarakat pun tidak mau melaporkan kasus itu lagi kepada penegak hukum. Iya, karena.
Antusiasme penggemar atas kehadiran produk makanan siap saji kolaborasi McDonald's dengan boyband asal Korea Selatan BTS tersebut.
Tapi kalau memang dia positif, maka itu akan bisa masuk di dalam klaim.
Mungkin orang tua kita umur 80 ke atas saja sudah mengurangi aktivitas.
Ayunan berbahan kayu ini diputar oleh para trune.
Tapi tetap dalam satu kesatuan.
Udah juara, habis juara tuh.
Saya menyikapi terakhir itu saya mengatakan.
Karena berada tepat di pemukiman warga Tionghoa.
Bantuan sudah mulai berdatangan dan mereka masih membutuhkan.
Selain menyiapkan sesaji, masyarakat di Desa Adat Tenganan Pegringsingan juga bergotong royong dalam menyiapkan makanan.
Ibu Khofifah, terima kasih Bu udah bisa hadir di tengah kesibukan Rana.
Bang Dasko, saya harus tanyakan satu hal nih yang terakhir.
Tapi dari yang temen gue cerita juga yang di Jember, waktu zaman zaman gue SMP, SMA tuh kompetisi justru lebih banyak gitu.
Semua juga gak nyangka ya. Tapi finalnya waktu itu.
Pada tahun 2001, saat masih berusia 15 tahun,
Yang tidak pasti kan kapan terjadinya dan diikuti atau tidak awan panas guguran itu.
Nah, kita akan perbaiki yang hari besok dan seterusnya.
Saya tidak mengatakan bahwa.
Bahkan suami juga bisa ikutan libur 2 tahun gitu kan.
It is important to share your feelings.
Katanya dia bisa menang tuh.
RP tersangka produsen uang palsu mengaku ide membuat uang palsu berawal dari unggahan YouTube saat polisi menangkap pelaku pembuat uang palsu.
Menurut saya perlu pola lain dalam hal pemasyarakatan ini.
Trans Studio Bandung kali ini menampilkan
Yang punya teman-teman kabupaten kota untuk.
Bang Dasko kan masih mendebak-debak ke mana-mana.
Artinya kalau regulator nggak turun,
Sekaligus menduduki pemuncak klasemen.
Jadi aturan-aturan yang dikeluarkan oleh OJK.
Setelah sempat menutup usahanya pada tahun 2019 dan 2021 karena pandemi COVID-19.
Setiap hari kegiatan di pondok dimulai pada pukul 4 pagi.
SMP si Audi ya Cen ya? Iya SMP.
Namun hingga saat ini kami belum bisa terhubung dengan beliau.
Mendapatkan keadilan yang semestinya begitu.
Kita harus mengambil peran kita.
Samuel Utoro, dokter spesialis gizi klinik, bahkan menyebut
Saya nggak tahu kalau Pak Sandi mau datang di acara kemarin, tiba-tiba datang sama seperti yang lain kan.
Sembalun, daerah-daerah yang tinggi. Cabai gimana?
Itu nggak kapasitas saya untuk menjawab.
Dan tentu saya berharap generasi muda.
Nanti setelah dibakar, dikumpulkan tulangnya lagi, dibuatkan lagi simbol-simbol manusia gitu.
Orangnya ramah dan baik-baik, kulinernya juga enak.
Tuh si Carlson bagus aja gak pernah dipanggil katanya.
Vaksin mencegah gejala COVID-19 yang parah.
Yang dia bantu habis-habisan.
Di Deputi 4 yang memiliki.
Bis dialangin kan.
Sebenarnya tuh kasus pelanggarannya turun gitu.
Dan menurut hemat saya, salah satu tuntutan yang sangat sangat serius ke depan itu adalah di Indonesia diperlukan upaya untuk membangun political quotient.
Paus sperma ini mati tepat di lokasi saat evakuasi terakhir.
Dan pelaku usaha jasa keuangan juga nggak usah takut.
Juga ada beberapa pertanyaan-pertanyaan terus bergulir dan juga aktivitas yang bersangkutan ke tempat lain.
Oke, kalau mungkin ada tawaran yang lebih menarik bisa di.
Ini bisa dilakukan melalui aplikasi Peduli Lindungi.
Kecepatan angin yang tinggi tentunya akan berdampak terjadinya gelombang tinggi di penyeberangan.
Jadi itu kita lakukan.
Salam sehat, terima kasih sudah bergabung bersama kami, Pak.
Membuat sekitar 150 lapas rutan baru ya sampai tahun 2025 untuk memenuhi 311.534 orang ini.
Dulu tuh awalnya sebagai apa sih, Pak?
Jadi itu persiapan yang lebih kita fokusin.
Film dokumenter Morning of the Earth yang dirilis tahun 1972 merekam bagaimana turis mancanegara mengeksplorasi ombak-ombak di Pulau Dewata pada akhir tahun 60-an.
Tapak dara artinya adalah tanda tambah yang memfilosofi simbol keseimbangan.
Akhirnya, ya lebih banyak gagalnya.
Ini juga harus kita lakukan supaya tadi modal kita yang sudah ada.
When people go into galleries, people
Makanya terakhir itu akhirnya Michelle ke Flying Wheel kan tahun ini.
Selanjutnya pada tanggal 6 Mei 2024, penyidik melakukan gelar perkara dan berdasarkan hasil perkara tersebut ditemukan dugaan adanya peristiwa tidak pidana.
Yang menghendaki Namibia merdeka.
Working from home, data yang ditemukan Greenpeace dari Dinas Lingkungan Hidup DKI Jakarta juga di 2022 ya.
Seperti dia jalan-jalan ke negara A, B, C, lalu beli barang-barang yang cukup mahal dan branded juga.
Habis itu duduk lagi sampai sore, dia duduk saja.
Penting bagi galeri untuk menampilkan keragaman budaya dan lingkungan dari First Nation.
Serta 5 medali emas dari nomor perorangan.
Tidak tahu, pokoknya saya simpan di rumahnya kakak saya gitu. Ya senang sekali. Iya, sangat membantu.
Yang paling utama adalah utama mandalanya.
Kemudian business as usual, tidak ada sanksi.
Dan salah satunya saya. Tidak banyak mungkin.
Saat pencucian adalah sekaligus memisahkan kulit dan daging kacang kedelai.
Dan di sini saya akan menunjukkan, di sini ada running text yang menginformasikan suhu internal.
sejumlah kasus pelanggaran ham berat seperti penembakan misterius seribu sembilan ratus delapan puluh dua seribu sembilan ratus delapan puluh lima
Tenaga fungsi pemeriksaan kualitas gedung, ya.
Karena pada intinya mempersembahkan darah.
Bila mana ternyata tetap mereka tidak mau melakukan.
Nah, itu gimana tuh?
Karena kesehatan yang penting ya menjaganya.
Jadi saya sih sangat optimis ya melihat masyarakat bertanya kepada saya dan cukup antusias begitu.
Ekonomi khususnya di Inggris sendiri ya, dan percaturan politik yang memang sudah lama, sudah beberapa tahun terakhir ini dalam persimpangan jalan ya.
Tadi luar Jabodetabek permintaannya ke kawasan Jakarta juga.
Yang secara eksplisit tidak memenuhi kriteria yang ditetapkan.
Kami mencoba untuk bertanya kepada instruktur flight attendant atau pelatih awak kabin pesawat.
Di sini saya merasa berbeda.
Bapak Presiden dan juga Ibu Negara.
Iya. Nah, mengapa Ibu merasa bersalah?
Sekarang tingkat pertumbuhan warganya itu rendah sekali.
Sadly, as you grow older and in relation
Kayak kulit kepala atau lain lah. Kalau saya dari kaki murni.
Sehingga tadi itu Mbak, orang yang takut, yang tidak mengerti dan seterusnya itu mereka akan menjadi paham.
Jadi para ahli akan mengatakan bahwa setelah jadi epidemik nanti akan jadi endemis.
Kalau kita bosen, ya kita melakukan relaxing di sini.
Bagaimana kemudian pihak sekolah berkoordinasi dengan kepolisian untuk penyelidikan kasus kecelakaan ini, Pak?
Karena itu adalah sifat manusia sebenarnya.
Dan kedua, sistem ini menawarkan tingkat keamanan lebih untuk melindungi kereta pada saat terjadi kesalahan sistem maupun kesalahan manusia.
Sekarang ada di Indonesia juga.
Lalu kemudian menciptakan keadilan dan kesempatan yang sama buat semua orang gitu.
Dan tidak bisa lagi alasan Polri independen, KPK independen.
Dan mereka adalah mantan anak buah saya.
Untuk menghindari para developer yang suka ghosting.
Hitam. Nah, ini pohon sukun ya. Pohonnya besar, tapi relatif.
Pemirsa, Ketua KPU Hasyim Asy'ari dijatuhi sanksi berupa peringatan keras oleh Dewan Kehormatan Penyelenggara Pemilu atau DKPP.
Nah, ini mungkin dari segi idealnya.
Di awal April ini hingga tanggal 13 ini ada potensi ancaman banjir pesisir di beberapa wilayah.
Nah, ini bisa dicegah kalau kita melakukan berjalan kaki secara rutin dengan menguatkan tulang dan juga persendian.
Dari Koperasi Sae Pujon Malang yang anggotanya adalah para peternak sapi perah Pujon Malang.
Karena pakai ikan nggak pelit jadi berasa dia.
dan mendorong bisnis lain untuk berhenti
Oke, jadi menyerahkan sepenuhnya ke aparat kepolisian ya Pak ya.
Persentase wilayah yang banjir.
Karena apa namanya, kebutuhan untuk menjaga.
Dan kalau anak tidak bisa tumbuh kembang dengan sehat, dengan merasa aman, tentu saja mereka akan menjadi individu-individu yang penuh dengan tantangan.
Ada Bapak Kombes Pol.
Kebanyakan orang tua, kebanyakan ya.
Nah, tapi memang masih ada beberapa yang kurang lebih kalau pemeriksaan ini kan ada sebetulnya ada dua macam.
Dengan Liga Arab. Ini serangan.
Nggak pernah kayak ada omongan.
Dan sebelumnya kemarin salah satu anggota APMI, Mas Bagas dari Jazz Gunung.
Jadi tiga ini itu ada di badan pangan nih.
Untuk lansia tentunya kita berharap target 60% pada akhir tahun ini juga dicapai oleh banyak provinsi.
Biasanya nggak sarapan sih, Mbak. Kalau sarapan biasanya sakit perut biasanya.
Ya, jadi maksudnya Bu Alex ini saya hanya mengklarifikasi sehingga nanti para tamu kami yang lain juga dapat menanggapi maksud saya.
Warga Cempaka Putih, Jakarta Pusat ini punya trik agar kue berwadah buahnya tetap segar.
Itu nggak ada soal.
Yang Ayu di Kopi Cusia Gading Serpong Scientia. Oke, jadi memang ini.
Setidaknya ada regenerasi lah ya.
Nah, ini yang tidak bisa diutak atik itu 13 Februari ke depan.
Kita akan pertama kali mengajukan permohonan.
Kalau comply ya semuanya menjadi baik.
Banyak hal yang saya rasa.
Nah, yang kita pengen ada yang lakukan adalah yang namanya source apportionment study.
Dewan Kehormatan Penyelenggara Pemilu atau DKPP memutuskan bahwa Ketua KPU telah melanggar kode etik terkait pencalonan Gibran Rakabuming Raka sebagai cawapres.
Menangis sambil berteriak dan meronta-ronta.
Nah, kemudian barulah setelah beberapa waktu.
Tapi toh menguras tenaga, pikiran, dan waktu beliau yang sudah sangat sedikit itu.
Terus ke depan yang saya bilang tadi, bilang sebelumnya.
Masuk kuping kiri, keluar kuping kanan.
Bagus sih ya, maksudnya di sini masih banyak produk-produk yang zaman dulu.
Bahwa di publik sudah ada usulan.
Mbak sendiri THR nanti mau dipergunakan untuk apa, Mbak?
Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh. Aduh.
Tapi kalau udah kita berkumpul dan sharing tentang upacara itu seru.
Atau ada salah satu denominasi dalam Kristen misalnya yang tidak membolehkan hormat bendera gitu.
Literally berturut-turut tiap hari ada aja orang yang ngomongin ke aku tentang UPH.
Yang menyebabkan runtuhnya pasar Amerika.
Rezekinya memang di Kamboja kayaknya nih. Mungkin.
Angka partisipasi olahraga di Indonesia itu.
Nah, kulit kacang kedelai ini biasanya akan mengambang dalam air pencucian.
Bisa bikin kita tuh lebih nyaman, menyatu.
Iya, betul betul. Jadi memang kita itu kan tadi ya pengennya tuh merasa comfortable di rumah.
Maaf sebelumnya nggak perlu sediain air putih, nggak usah ya.
Kita butuhkan dari demonstrasi-demonstrasi.
Bahkan tahun lalu sudah menjangkau lebih kurang 15.000 anak.
Dapat memanfaatkan imunisasi yang menjadi imunisasi pilihan.
Apakah Anda sudah melayangkan surat kepada Presiden dan Kementerian Luar Negeri Republik Indonesia?
Jadi pelaku usaha jasa keuangan juga.
Terus dengan kondisi yang sekarang gimana tuh Daniel menyiasatinya?
Ya, misalnya Indonesia sama Malaysia sama Brunei.
Jokowi ini kan ingin punya pengaruh yang panjang.
Pemuda kelahiran 22 Maret 1996 ini tak pernah absen terlibat perang pandan sejak duduk di bangku kelas 3 sekolah dasar.
Ini jadi dua, nanti yang ini jadi dua, ini jadi empat.
Berarti kita bakalan perang dong, tanda kutip ya.
Pertama, bagaimana mengenalin grooming, sexting, dan sextortion.
Menurut lu gimana sih sekarang basket putri sekarang?
Karena menggunakan bubuk arang atau charcoal.
Nah, ini sebagai prosesi mengayun lentera sebagai simbol perputaran.
Kalau pembaharuan sudah dilakukan dan dibuka oleh Sri Ratu Elizabeth II almarhumah.
Kedua, mungkin dari segi produktivitas.
Di sini ada kawanan hiu paus yang berenang di areal bagan-bagan atau perahu berjaring nelayan.
Nah, di Indonesia sendiri banyak ini terjadi atau apakah ada datanya?
Dimulai dari masa kanak-kanak hingga remaja.
Tidak bisa semata-mata dicegah oleh vaksinasi.
Tadi Profesor Barbara Hartley tadi mengatakan yang menyitir dari apa yang dikatakan oleh Bapak Noel Pearson itu tadi.
Ke halte Bundaran HI jaraknya sangat dekat, hanya satu perhentian.
Seluruhnya sudah dibawa ke rumah sakit yang ada di Depok.
Jadi kan mestinya saya dapat PMDK dulu.
Kalau dari pemeriksaan kita ternyata membuktikan bahwa ternyata.
Oke, saya mau ke Pak Sumarji terlebih dahulu.
Baik petugas maupun warga binaan.
Tapi sekarang kita 2023 seharusnya kita bisa menjalankan lagi.
Di Supermoto ini motornya motocross, bannya ring 17 dan slick tire ya.
Dengan mempertimbangkan warisan apa yang ingin Anda tinggalkan.
Jadi peningkatan tekanan intraokuler pada mata juga.
anda bisa menginstal panel solar di rumah anda
Ada peningkatan yang luar biasa.
Dan ini yang paling saya tunggu-tunggu, kopi jengkol.
Indonesia hari ini salah satu importir terbesar gula.
Ini kan bagian dari yang saya sebut market conduct.
Dan dengan informasi ini mereka ada kesempatan untuk melakukan sesuatu.
Karena Anda tidak bisa memprediksi kapan itu gugur.
Satu porsi bacang dijual seharga Rp10.000.
Tergantung nilai-nilai yang ditanamkan.
Daripada saya main HP aja, saya gini lebih mempelajari menggambar.
Ada anggaran baru dibuat kompetensinya, dilatih.

Semoga ini akan terus berlangsung dengan baik, dengan lancar, sekaligus juga dengan protokol kesehatan yang ketat.
And I'm quite proud to be that.
Apa yang harus dikritik adalah apa yang dipraktekkan keliru kan.
Dan baru saja informasi yang kami terima, ada dua pemudik lagi yang swab antigennya reaktif dari hasil tes usap antigen yang baru saja dilakukan oleh petugas yang ada di posko kilometer 34 ini.
Ketersediaan vaksinnya udah nggak diatur lagi kecuali yang menjadi program ya.
Ternyata tingkat partisipasi kita justru menurun.
Juli lalu saat rumah sakit rujukan COVID-19 di Jawa Timur sedang penuh-penuhnya, Heni harus bekerja lebih dari 8 jam sehari dan tinggal di mes.
Waktu itu emang tujuannya pengen hukum atau gimana, Kak?
Kita bicara mengenai pemerintah telah mengeluarkan kebijakan impor.
Kemudian konsumsi Jakarta 2000 ton per hari.
Guna membantu penyerapan gula secara perlahan.
Diolah pakai tempe ya, Mbak Ju ya. Recommended surga dunia.
Jadi dipisah karena kalau nggak keramaian kafenya nanti.
Dihadapkan kepada pilihan juga.
Gas, kemudian abu, kerikil, krakal, sampai bongkah.
Sebuah kenyataan. Seperti panggung sandiwara, kita telah diaturnya.
Kalau di Dobo itu ya disuwir-suwir gitu itu ikannya ya, dilepas tulang-tulangnya itu aja.
Memang lagi di musim penghujan beberapa waktu lalu.
Infeksi Omikron ini, terutama pada orang yang sudah mendapatkan vaksinasi 2 kali.
Yang gue tahu, yang gue lihat waktu pengalaman gue ya waktu di Australia emang kayak apa ya?
Karena orang merokok itu menimbun radikal bebas.
Kalau dibilang menghidupi, enggak juga sih gaji.
Itu artinya baru ada pertanyaan serius.
Itu yang disebut dengan kebijakan perlindungan.
Simbol perbekalan jiwa yang akan dikembalikan ke alam semesta.
Walaupun timnya ada kemungkinan bermain di Serie A.
Sesudah itu baru diterbitkan SO untuk pengeluaran barang.
Itu tidak menjadi indikasi yang sangat kuat.
Jadi dan dari informasi yang tadi kita lihat di berbagai negara.
2 minggu lalu dipanggil Pak Presiden masalah pupuk.
Ya orang yang child free itu ya orang yang nggak suka anak kecil.
Tau gak, Chen, satu sekuens yang gak bisa dilupain waktu ABL tahun lalu dari Kak.
Hanya saja tidak boleh kita abaikan kondisi ini.
Terutama yang kami lihat dari kilometer 34 sendiri, kendaraan bisa melajukan kendaraannya.
Tentu saja, manfaat peningkatan layanan internet tidak hanya dirasakan sektor pendidikan, tetapi juga masyarakat umum, salah satunya usaha jasa desain logo.
Ini setahu gue kan tadi udah gue singgung juga lu dari Kabupaten Semarang, lu masuk basket juga gara-gara temen lu, ya kan dulu pas SD, ya kan?
Hengki Rakai waktu ke ASG.
Nomor satu cadangan di Olympic.
Bongbong Marcos berutang budi ya terhadap Duterte.
Sehingga ke depan ini tidak terjadi lagi yang seperti ini. Gitu.
Ya, jadi sebenarnya begini.
Dalam waktu dekat Dita akan kembali ke Indonesia bersama Secret Number untuk menggelar konser.
Tingkat suku bunga gitu posisinya.
Kata Pak Kadir kan artinya semuanya itu mau yang cepat.
Karena beras ini salah satu produk yang bahan pangan yang hampir wajib ya untuk masyarakat kita.
Kemudian ada konflik di Rusia, Ukraine, ya.
Karena penyelenggaraan pemilu itu bagi saya yang paling penting adalah menjaga tingkat kepercayaan publik.
Jangan-jangan akan sangat turun.
Dan saya lihat ini adalah refleksi dari apresiasi mereka terhadap kinerja Pak Prabowo.
Kalau saya jam 8.30 datang di sini, sampai jam 4 pulang. Per hari berapa dapat berapa kira-kira? Ini itu tidak tentu, tidak tentu per hari.
Istilahnya ngikutin orang tua lu lah ke mana mana gitu kan.
Jadi percepatan itu bukankah sebuah perubahan juga?
Lumpia ini tuh ngenyangin tapi nggak minyak maksudnya.
Pertanda perang pandan dimulai.
Tentu Kemenpora harus dengan banyak pihak.
Untuk memastikan keamanan dan keselamatannya.
Sebelumnya memang sempat tersiar kabar atau informasi yang menyebutkan bahwa ada kemungkinan bahwa
Tidak ada orang bangun shopping mall baru.
Satria mengawali hobi ini sejak awal masa pandemi COVID-19.
Berbagai varian croffle bisa Anda temui di sini.
Dan itu nggak ada persoalan gitu, atau peneliti-peneliti.
Dan Solo ini lebih khusus lagi yang ada di Pasar Klewer.
Tapi sebelum itu sudah ada orang Bali.
Terus mulai mikir apa yang bisa tetap
Itu ada senam-senam sehat ibu-ibu.
Dan segera periksakan diri ke dokter jika merasakan keluhan untuk deteksi dini.
Perang Pandan itu sendiri sebagai penghormatan masyarakat Tenganan kepada Dewa Indra.
Namun ketika ada tingkat kepuasan di luar Jakarta ya, di bordernya Jakarta tapi masih masuk Jakarta.
Dan langkah apa saja yang perlu dilakukan?
Nanti kita ketemu lagi di Secret at Newsroom berikutnya.
Untuk bisa mengeluarkan buah begini bagus.
Karena abu vulkanik yang ada di sekitar kawasan tersebut masih dalam kondisi panas, bahkan masih mengeluarkan asap dan juga benda-benda sekitarnya yang berdekatan.
Terus ada yang agak datar jadi harus didorong.
Itu masuk ke resesi seks itu tadi kan.
Nah, dari antusiasme itu sebenarnya ini kita jadikan evidence base.
Jadi di apa? Operasinya atau treatmentnya?
Mampu ikut menjaga stabilitas ekonomi nasional di tengah dinamika global.
Agar di setiap kesempatan.
Soalnya kita mau supaya lebih aware, kan si charcoal itu kan sebenarnya sehat.
Nah, ECPAT ini menarik ini.
Tapi sekarang-sekarang ini saya dari bulan Agustus saya sudah menyampaikan.
Season lah baru cikal bakal si Srikandi Cup kan itu waktu itu karena kan eventnya.
Kasus perdagangan kosmetik ilegal berupa sampo dan minyak rambut.
Tapi yang berkelanjutan sedikit demi sedikit.
Endingnya bakalan Orang Jawa.
Saya sering wawancara itu Menteri Pertanian.
Proyek kebun singkong yang rencananya menjadi lumbung pangan itu dimulai pada tahun 2020 lalu.
Bersama-sama beradaptasi dan memitigasi dengan gunung apinya.
Baik, kita tunggu nanti bagaimana penampilan dari tim Garuda Muda melawan tim Australia.
Apa rencana yang akan dilakukan terkait pedoman ini dan apakah sudah ada tinjauan terkait bagaimana menyelenggarakan konser musik dengan aman di tengah pandemi COVID?
Saat ini sudah sampai 65 ribuan ya dan.
Oh, giliran mau pelunasan lebih cepat ternyata banyak nih dendanya gitu ya.
Ada juga begitu yang tidak mampu menyeimbangkan antara kita sebagai warga negara dengan kita sebagai
Yang dilakukan oleh seorang Juliari Batubara.
Karena dalam kami menentukan kapan pendaftaran pasangan calon presiden wakil presiden ke KPU, itu harus diawali dari kapan KPU harus menetapkan pasangan calon presiden dan wakil presiden.
Ini apalagi karena bila anginnya menghembus ke arah itu.
Tapi apa ya? Dalgona coffee udah pernah, garlic bread juga.
Ini adalah sebuah studi yang memang harus komprehensif.
Seberapa besar, apa sih yang bisa nentuin kita berhasil atau enggak, itu pikiran kita sendiri.
Meeting team itu lengkap semuanya.
Too. We're also seeing regularly financial scams, health related misinformation.
Mereka yang mengkoordinir pasar itu kita minta untuk mendata dibantu oleh pemerintah kota.
Tapi kok masih penasaran ya sama alternatif kudapan lainnya?
Adalah sesuatu yang lumayan mahal.
Kemudian ditambah gula cair dan susu kental manis.
Saya mencoba mengunjungi beberapa tempat oleh-oleh.
Orang Bali itu di dalam proses menyucikan arwah.
Kalau kita baca media jangan hanya judulnya, tapi isinya.
Itu juga kasihan anak-anaknya gitu.
Lebih kepada bagaimana edukasi dari mulai SD, SMP.
Menteri Perdagangan Zulkifli Hasan mengusulkan HET minyak goreng curah dan minyak goreng kemasan rakyat Minyak Kita naik sebesar Rp1.000 per liter.
Jadi BUMN, sepak bola, saya pekerja.
Ya, setelah varian Omicron terdeteksi di Indonesia, banyak pihak memberikan tanggapan, termasuk juga Presiden Joko Widodo yang meminta masyarakat untuk tidak panik.
Tiongkok menawarkan harga per gerbong sebesar Rp21,43 miliar.
Sebelum Nyepi itu juga beliau ngejot juga ke kita. Jadi ada ikatan walaupun berbeda agama, tapi kami.
Berangkat ke London untuk menemui keluarga-keluarga bangsawan yang sudah janjian dengan saya.
Wangi jengkol di teguknya kopi, aftertaste-nya sedikit slightly rasa jengkol.
Seperti kayak anak-anak, entah orang dewasa ya.
Tentu seoptimal mungkin kemampuan Pak Anies.
Undang-undangnya baru diketok kemarin kan.
Ruangan bersih, tidak ada sisa makanan atau tumpukan sampah, baik di wastafel ataupun di tempat sampah.
Di dalam perjanjian awalnya.
Benihnya udah bagus belum? Harus bibit unggul. Iya.
Perajin yang biasa membuat 150 pasang per hari, kini mesti memproduksi hingga 300 pasang per hari.
Itu membuat suasana di PKB kan berubah sekali kemarin.
Itu sangat penting itu Mbak Desi, karena kadang-kadang kan kita kan ada berapa langkahnya, maksudnya jarak langkah kita ya.
Crispy di luar tapi lembut di dalam.
Piala Dunia U17 di Surabaya kapan?
Tekanan dari orang tua, dari suami gitu.
Tapi ini bagaimana cara bekerjanya dan ini kan ada aplikasinya di sini.
Salah satu kewajiban bagi warga kami adalah mengeluarkan ayam untuk taburah.
Nah, waktu itu orang tua kurang senang dengan olahraga surfing ya.
Sebaiknya berkonsultasi terlebih dahulu ya dengan instruktur sebelum mencobanya.
Ya tadi jumlahnya sampai puluhan ribu ya Pak di Indonesia.
Oke, untuk kita membaca Pak David terkait dengan loss yang hilang yang dihadapi oleh industri musik.
Dan jangan lupa kemenangan Pak Jokowi ini dengan catatan.
Kehadiran para vaksinator ini pun disambut warga dengan antusias.
Calon presiden dan wakil presiden yang nanti kita akan sahkan bersama penyelenggara pemilu.
Permohonan untuk formulir pemungutan suara melalui pos.
Yang dinilai mampu menyaring particulate matter.
ya full sendiri jadi potong edit semua sendiri
Salah semua berarti catatan gue nih.
Dalam hal ini itu sudah melakukan.
Bisa sejam. Gor Merpati tuh di daerah Denpasar sana lah, jauh lah pokoknya. Oh.
Iya, udah pride dan mimpinya mereka dari.
Ini yang akan dilayangkan protes ke AFC atau bagaimana nih Pak Sumarji?
Bagi umat Islam yang menetap di Bali, hari raya Lebaran menjadi momen kunjungan keluarga lain di luar Bali untuk bersilaturahmi.
Yang satu lagi yang Mbak sampaikan tadi adalah.
Tadi saya sudah sampaikan misalnya pada anak-anak ya, balita di bawah usia 1 tahun kan kita memberikan imunisasi dasar lengkap.
Di tempatnya Pak Prabowo banyak sekali gitu.
Sebenarnya gue pengen gondrong karena gue pengen waktu gue tua nanti ya,
Kemirinya juga berasa, santannya sih luar biasa ya, gurih.
Mengalami tekanan turun ke bawah.
Dan alhamdulillah Jumat, Sabtu, Minggu rame.
Ya, tarik biar kemakan. Tarik. Wow.
Yang satu adalah Fausto Salsano, yang satunya lagi adalah Antonio Gagliardi.
Dan sekarang ini saya kira Pak Prabowo menunjukkan dirinya.
Perempuan asal Bandung ini bahkan kerap menjadi teman nangis saat orang curhat kepadanya.
Baik nanti ke depan ataupun.
Dan 14 meninggal dunia setiap hari di Indonesia.
Mau jalan atau agak dipercepat dengan semacam jogging atau lari-lari kecil tadi.
Iya, di kukunya paling di sini.
Tapi tidak mengganggu pada kegiatan-kegiatan teknis antara akhir pendaftaran sampai 13 November.
Sementara kandungan arang di dalam makanan hanya diberikan dalam jumlah atau dosis yang sedikit.
Namun dagangan saya belum ada yang membeli.
Ketersediaan dan stabilisasi pangan.
Sebelum Omikron masuk, kematian yang tertinggi itu terutama pada lansia yang belum divaksin.
Tapi bisa kalau misal kalian ya punya hati yang benar-benar mau kejar cita-cita kalian gitu.
Di antaranya menargetkan ada aturan threshold begitu ketika kasus harian sudah mencapai 500.
Nanti kita ini nih, kita bakal tag sama Lea Kahol.
Hehehe, jadi penasaran nih.
Kalau tidak pernah dilatih.
Dan dari situ kita baru tahu apakah kualitas udara dalamnya bagus atau enggak.
Mereka nggak punya opsi. Ada solusi gitu.
Peraturan Menteri Kesehatan menetapkan vaksinasi COVID-19 mulai berbayar efektif 1 Januari 2024 di seluruh Indonesia.
Tren yang disoroti oleh Bangladesh, Mozambik, dan Turki yang semuanya dikatakan.
Itu adalah mereka-mereka yang memang punya bakat.
Aku lebih baik nyanyi. Oh, nyanyi.
Akan kedaluarsa 20 Oktober.
Jadi ini harus ada edukasi juga mungkin orang tua.
Buat bisa bertahan aja di CLS tuh kalau nggak mati-matian ya bakalan kesingkir gitu.
Jadi sudah satu paket dengan manusia selalu.
Jadi kalau ada kesalahan.
Tindakan dan keputusan Mahkamah Konstitusi.
Tapi kalau kita kan selama ini denger cerita tentang ini ya boy, basket, teman-teman basket DBL yang ke Amerika gitu kan.
Dan PAN tetap berada di dalam barisan Pak Prabowo.
Yakni Ruudok yang menyatakan bahwa harus dilihat VAR.
Khususnya bagi kaum milenial dan zilenial.
Meski begitu, petugas vaksinasi mempersilahkan warga pemilik KTP daerah lain.
Di balik berubah-ubahnya tanggal pendaftaran capres dan juga cawapres.
Atlet-atlet Indonesia bisa berlaga di Olimpiade.
Dan disampaikan oleh Ricky Kusumo.
Daripada kita memaksakan diri.
Bukan sesuatu yang ofensif.
So we don't believe that issue would happen here anyway.
Yang menjadikan kain ini unik adalah kain geringsing hanya menggunakan tiga warna saja.
Ngejot umumnya diantarkan sehari jelang hari raya atau saat hari Lebaran.
Bisa kita katakan ada apa sih yang menyebabkan polisi?
Termasuk ya ada beberapa teman-teman seperti misalnya Pasha Ungu.
Sarden begitu dengan bumbu merah ya. Bumbu merah adalah bumbu yang banyak ditemukan pada setiap
Namun, ia tetap fokus pada bagaimana meningkatkan kualitas produksi sayuran organik miliknya.
Kami tidak dibenarkan untuk mengirim beras keluar Jabotabek. Itu.
Ah ya udahlah ngambil ini yang penting bisa.
Jadi artinya rata-rata dari packagingnya persiapan jauh lebih baik.
Di puncak keberhasilan seperti sekarang.
Satu tantangan sosial baru buat mereka. Gitu.
Tadinya Menteri Perdagangan yang membuat.
Para pedagang makanan lauk pauk siap saji ini diminta untuk memantau harga di pasar secara berkala untuk mengetahui tren harga.
Terlepas dari itu memang kita tidak bisa memisahkan konteks politik dalam perpisahan hari ini.
Yang source apportionment study artinya kita bisa ngelihat, oke, titik misalnya di Jakarta Utara sumber polusi untuk Jakarta Utara sendiri itu A, B, C, D.
Jadi konsep besarnya adalah kita mempertahankan keindonesiaan orang Indonesia.
Jadi selama masa pandemi COVID-19, PT Transjakarta mencatat mereka mendapatkan penumpang.
Kalau dibilang itu resiko ke arah pengeroposan, pengapalan belum ada sebenarnya.
Yang menjajakan beragam jenis buku-buku fisik.
Karena memang butuh terobosan-terobosan, inovasi-inovasi, dan juga tentunya effort lebih untuk mengajak lansia.
Instructions, fabric details. But of course, there are people arguing that these are all about tracking you. Informasi yang salah.
Seperti yang digunakan dalam balap road race atau Grand Prix.
Barang setengah jadi atau barang jadi.
Oke, Pak David, mungkin ini pertanyaan terakhir.
Kalau kemudian ada penolakan begitu.
Enggak, abis ngerjain tugas aja.
Penting untuk tidak mengeksploitasinya untuk keuntungan pribadi.
Dengan masyarakat di luar Jabodetabek, Pak?
Tidak apa-apa, nanti lain kali saya akan pertemukan Ibu Barbara dan juga Bapak Edi.
Sehingga telinga kita akan nyaman sepanjang perjalanan.
Crossing yang jelas dan lain sebagainya.
Kemudian apakah semua sudah berjalan secara profesional?
yang tengah melakukan perjalanan spiritual.
Nah, jadi kepalanya jatuh dulu, bocor di sini, sama tangannya nahan kalau nggak gini.
Oke baik, artinya ini sudah keputusan final, tidak mungkin dikaji ulang.
Pesanan kerupuk kulit meningkat tajam menjelang hari besar keagamaan.
Karena suara yang terlalu keras bisa merusak telinga.
Ngobrolnya campur karena Bapak berdiri di dua jabatan.
Sudah menjadi tradisi, para pemuda atau trune di Desa Adat Tenganan Pegeringsingan tidur di luar rumah selama Usaba Sambah digelar.
Walaupun mungkin sekarang ini masih seminggu sekali.
Cuman kita beruntung banget dapat kayak pemain seperti Ibrahim, Irsyad, seperti siapa Faradina Mufti gitu yang udah terbukti lah ya.
Kepolisian sudah lebih aware.
Jadi udah mereka mau gimana pun juga, mau nyetopin aku kayak gimana pun juga tetep nggak akan bisa.
Apakah memang ada permintaan dari partai partai politik ya kepada KPU?
Kecepatan menjadi kunci dalam proses menggoreng.
Mudah-mudahan sampai akhir tahun ini bisa jauh lebih tinggi.
Balasan Iran terhadap serangan Israel pada 1 April yang lalu cukup mengejutkan.
Penyajiannya, nasi dicampur dengan lauk ikan pe atau lele.
Karena waralaba-waralaba ini kan pemiliknya kan lumayan.
Dan mudah-mudahan kita sampai akhir tahun.
Yang mereka juga sangat punya potensi untuk mengikuti apa yang kemudian arah Tehran ini mau ke mana.
Berarti Gloria basketnya juga lumayan ya, udah ngeluarin beasiswa beasiswa gitu pas smp.
Itu kan sahamnya itu naik turun kan gitu.
Tapi Pak Marji, sebelum kita ngebahas polisi dipukulin parah tuh emang.
Lantas siapa saja nama-nama kepala daerah di Jawa Timur yang tersangkut kasus korupsi tersebut dan apa saja kasusnya?
Sudah dikenal kurang mengenakkan ya.
Nanti pemanggilan pasti tidak akan dipanggil.
Oke, saya akan ajak Anda untuk melihat bagaimana proses panjang pembuatan tauco.
Karena itu memang sesuai dengan aturan.
Nah, karena itu ke depannya ini harus.
Kan ini asumsinya dia sangat mencintai keluarganya kan.
Kenapa sebenarnya perusahaan tuh harus
Bermacam-macam karena Bapak kan kolektor.
Jadi nol ya dengan Fed Fund Rate itu khawatir memicu outflow dana gitu.
Ada regular meeting setiap
Saat ini masih ada 3.000 lebih angkot yang mengaspal di kota hujan.
Akan diawali dengan seremoni kick off.
Tapi secara kesehatan, maka kita harus semakin menyampaikan sebenarnya.
Rumputnya termasuk tenaga mengaritnya. Karena saya juga peternak, Pak. Rasanya kalau
Pangan sebagai kebutuhan dasar dan salah satu hak asasi manusia.
Oke, jadi ntar kita kasih 3 statement pokoknya kalau.
Dan itu sudah menurun dari 18 sebenarnya.
Apa yang paling membuat lutut itu bisa gampang cedera?
Kalau lansia dan juga mungkin.
Perluasan daripada penyebaran Omikron ini di berbagai negara itu sangat cepat.
Wilayah mana yang masih terdampak banjir?
Ini Bu Khofifah sebenarnya kader P3 apa PKB gitu loh.
Call back and order it again, or sometimes they didn't.
Tapi kan ada keluarga juga dong.
Omsetnya bisa 30 juta rupiah per bulan.
Yang zamannya Marc Klok kemarin tuh. Ya, itu.
Pura Taman Pecampuhan Desa Adat Salah Kabupaten Bangli berbeda lagi.
Lahan dan transportasinya juga dibantu oleh relawan, termasuk truk pengangkutnya.
Yang paling membuat ini terakhir, karena Piot kan punya anak ya kalau tidak.
Sehingga kalau saya kembalikan kepada perintahnya Pak Presiden.
Datang lagi orang sakit jantung dengan COVID.
Dan disampaikan oleh Ricky Kusumo.
Karena bisa saja petugas aware in action.
Jadi rata-rata nasional menjadi Rp15.828 per liter.
Melihat kondisi udara di luar ruangan seperti apa.
Jakarta dan Surabaya saja dapat 5,9 rapornya.
Pertama, kalau ketika hendak kita menetapkan suatu untuk usaha, katakanlah budidaya durian.
Nah, tentu saja yang namanya utang kan harus dibayar kan.
Bukan dari pemerintah sama sekali, nggak ada.
Atau sebenarnya mungkin sudah keberapa kali sampai akhirnya bisa debut di tahun 2020?
Tapi Piot, ini kelihatannya polusinya sudah mulai mengganggu.
Seolah membawa pengunjung ke negeri matahari terbit di masa lampau.
Sama sekali. Sebenarnya target aku udah kecapai juga kan, Kak.
Atau redesign produk itu.
Pengalaman serupa juga dirasakan Rio, wisatawan asal Indonesia.
Ini menariknya lu di tahun kedua akhirnya bisa mutusin dominasi UPH ya, Ciel ya. Setelah.
Karena deket sih dari rumah kan, di pusat kota juga.
ECPAT ini merupakan suatu lembaga.
Sisanya itu menjawab sama sekali tidak percaya.
Dan itu kami lakukan dengan.
Waktu itu karena hubungan gue erat ya sama CLSU.
Kemudian bagaimana kita ke lingkungan sekitar.
Kalau kita game lawan Thailand, lawan Vietnam, kita belum mainnya udah tegang dulu gitu.
Dan grooming atau perawatan anjing juga bisa jadi ide bisnis baru yang menggiurkan.
Apakah kita akan melangkah dalam persimpangan jalan ini?
Menurut data Komisi Perlindungan Anak Indonesia, setidaknya dalam 3 tahun terakhir, posisinya selalu menjadi tiga teratas dalam data puncak pelanggaran hak anak.
Antrian terlihat mulai mengular di loket penjualan tiket Trans Studio Theme Park Cibubur.
Dari awal tahun 2010 sebetulnya beberapa riset menunjukkan itu.
Karena kemarin koreksi dari Bulog itu sekitar 700 ribu ton.
Kami pun berjalan kaki menyusuri hutan di sekitar desa.
Yang di mana pangan itu apakah itu kita produksi sendiri atau impor itu ada terus menerus.
Tetapi itu juga cukup positif ya.
Jadinya ya mau nggak mau gue nggak lanjut ke timnas.
Wonokromo ini pembelinya datang dari berbagai daerah. Menu ini adalah perpaduan nasi sambal.
Halo Pak Frans, saya Kiki Pak. Saya dengar di sini legendnya pembuatan tauco Pak.
Kalau ngomongin soal childfree, ini kenapa mendadak jadi ramai? Despite dari kemarin ada viral pernyataan itu.
Tapi kira-kira Anda merasakanlah.
Anda harus menulis satu kata di kotak di kertas suara, ya atau tidak.
Kalau yang kecil kan 3 minggu.
Kali ini yang menjadi peserta turnamen adalah para caddy.
Ya, narasi perubahan itu juga sekarang menjadi kabur gitu ya.
Jadi untuk kepentingan tracing dan testing itu memang tidak boleh ditarik bayaran.
Setelah digiling, kacang kedelai kemudian dicuci.
Gitu. Ada yang salah atau yang kurang.
Untuk mengetahui lebih lanjut bagaimana kualitas udara.
Bahkan hari ini sudah menolak pesanan.
Nah, menurut saya ini kalau alasannya anggaran.
Dikecualikan untuk kelompok rentan ya, untuk orang-orang tertentu.
Banyak hal pemuda atau anak-anak kami diajarkan untuk ke hutan.
Kebun anggur ini ada sejak pandemi lalu.
Sehingga tingkat ketegangannya itu agak Turun lah ya.
Menurut pengamat tata kota dari Universitas Trisakti Nirwono Yoga,
Cara kita bepergian, ada langkah lain yang juga bisa dilakukan di rumah.
Informasi yang salah, pendengar, dapat berasal dari berbagai sumber.
Bahwa make sure atlet-atlet kita didukung dengan sarana yang pas, didukung juga dengan doa oleh semua masyarakat Indonesia.
Tapi kembali lagi saya katakan di forum ini ya.
Dan kita tidak berharap pandemi berulang lagi.
Sejak zaman dahulu sebelum Masehi, istana selalu penuh dan syarat dengan fiksi.
Rasanya tuh enak, asam, pedas, rasanya tuh pokoknya nyambung gitu loh sama stroberinya, jadi enak aja dan harganya worth it sih menurutku.
Beri aja kesempatan kepada dia untuk berbuat sekehendaknya kan.
Widodo itu mewakili kecemasan.
Ia sudah merekrut warga yang biasa membantunya untuk mengerjakan kue pesanan pelanggan.
Di mana kita memang mencoba untuk memberikan perlindungan yang kepada semua orang.
Tapi ya itu, pada waktu yang sama kan ada misi public service obligation.
Tetapi yang kita juga harus lihat bahwa proses seleksinya itu tidak gampang.
Memang betul ya, ketika kita akan melukat, sebaiknya dalam keadaan sunyi.
Bahkan laki-laki dari luar adat Desa Tenganan Pegringsingan pun boleh melakukannya.
Dari sebuah desa kuno di timur Bali.
Duh ya Allah, insecure, insecure kalau kata anak muda sekarang mah.
Puasa seminggu itu pasti rame.
Knee rate ya gitu. Kan belum menemukannya.
Nah, ini juga bisa jadi kalau dalam hasil studi.
Aktif melakukan kegiatan olahraga.
Kebugaran itu membuat seseorang memiliki kemampuan daya tahan.
Antar warga bangsa, beda agama.
Harusnya dikasih produk C.
Dari dulu sampai sekarang, es oyen racikan keluarga Pak Amin selalu diburu pembeli.
Banyaknya pesanan membuat proses pengerjaan terus berlangsung.
Tetapi mudah mendapatkan akses pada anak-anak. Ya.
Kita masuk ke pasal 15 terlebih dahulu.
Kedua, saya juga tidak terlampau antusiastik berasumsi bahwa petugas lalai.
Dari situ niat, yang kedua kita punya apa sih motivasi kita mau ngapal Quran gitu.
Kita cari yang bambunya memang sudah siap untuk di.
Jadi kayak apa sih gitu orang aku nggak apa-apa udahan kayak gitu loh.
Saya yakin kalau kita menunggu anggaran ini semua beres.
Pak Dubes, Dita ini juga dipilih sebagai duta untuk memperingati hubungan bilateral antara Indonesia dan Korea Selatan yang akan genap tahun depan ya, 2023 ya.
Ia berhasil mengembangkan 8 jenis sayuran di kebun miliknya.
Anti radang. Alhamdulillah kering dan yang kemarin-kemarin lemas sekarang udah mulai bagus.
Selalu ada jargon yang dibawa oleh pemimpin baru, harapan baru gitu ya.
Tapi sebenarnya dia tuh sangat caring.
Gimana, pernah menyangka nggak sih bisa bertemu langsung dengan presiden?
Sehingga ekonomi lebih membaik dan itu direspon pasar gitu ya dengan kenaikan gitu.
Dan juga kalau misalnya untuk menangani komplain dari keluarga dan lingkungan gitu.
Kalau selama ini tidak pernah dilatihkan ya.
Di hari yang cerah ini saya mau jalan-jalan di Lembang.
Yang mencermati kondisi politik Indonesia pada saat ini, Pak.
Mengakomodir begitu ya.
Soalnya Bu Mega belum mau nih ditemuin.
Parung bingung itu ya Pak Mawardi ya?
Gerindra juga sangat kuat di Sumatera Barat.
Yang ketiga ya penanganan overcrowding gitu loh.
Generasi kedua saya ya sekitar ada ya nggak lebih dari 10 orangan yang berani.
Dan kita sudah terhubung bersama Hari Darsono melalui sambungan telepon.
Saya tidak merasakan getaran yang berarti begitu, semuanya berjalan dengan smooth.
Dari istri juga udah dapet cucu dari kakaknya.
So he sees people from different cultures as part of Australia, and The Voice would bring them together to Menjadi satu.
Mengaku masih menunggu petunjuk teknis dari pemerintah.
Jangan cuma lihat marketnya besar nih harus pikir, jangan sih. Tapi harus ngerti produknya apa.
Pada akhirnya karena undang-undangnya tidak memprotek mereka dengan baik.
Selain sulit, tak jarang kaki terluka ketika sedang membuat lubang kursi bambu.
Dan kemudian dilanjutkan berikutnya.
Di Jakarta Timur bisa A, B, E, F.
Prinsipnya kita berharap kebijakan vaksin COVID-19 berbayar per 1 Januari ini tidak memberatkan masyarakat dan tidak membebani masyarakat.
Kemandirian di dalam alkes dan juga obat-obatan yang kita miliki.
Tapi Dede ini salah satu yang buka jalan surfer dari luar Bali.
Bu Nadia, bagaimana kemudian memastikan bahwa setelah berbayar
Terima kasih banyak atas insightnya.
Kegaduhan kekerasan tersebut terekam oleh salah satu penghuni kontrakan di area sekitar TKP.
Di Kota Makassar ini ada angkutan seperti bentor, kombinasi antara becak sebagai transportasi
Nah, jadi yang lebih parah kalau kena di leher itu udah sakit sekali.
Dari kebutuhan 2,5 sampai 3 juta ton satu tahun.
Dengan situasi yang seperti hari ini.
Sementara bagi badan sebesar 1 juta rupiah.
Yaitu Soviet Union sama Amerika.
Meningkatkan kewaspadaan, hingga memperbaiki suasana hati.
Aku tahu. Bener, bener, bener. Emang ya itu, kalian ini.
Bagi para pria berusia di atas 18 tahun yang pernah menggunakan kekerasan atau perilaku kasar dalam hubungan mereka.
Boleh karena dalam kondisi yang cukup darurat ya, emergency.
Jadi sebenarnya nggak hanya Lokapala yang akan kita pilih.
Lu ada kepikiran tinggal di Tangerang?
Ya Anda hanya sekedar pemenang pilpres dan penghuni istana.
Pak Jusuf Kalla ada pendekatan ya, Mas ya?
Dan jangan sampai ini menjadi istilahnya sesuatu yang ya 14 Pejalan kaki per hari yang tewas di Indonesia karena kecelakaan. 14 pejalan kaki.
Dari kan kita anggota tidak tetapnya itu ada 10.
Nah, kalau kita lihat juga sekarang fenomena kekerasan terhadap anak bukan saja dari orang yang usianya jauh lebih besar.
Nggak ada perlunya Pak Surya bohong sama saya.
Atau nih dari para pengusaha warteg punya cara untuk mensiasati hal ini.
Itu saya juga sebenarnya nggak mau terlalu jauh lah.
Pengelola hotel meminta deposit sebesar 100 ribu.
Affects our voting, and public policy starts to reflect people's attitudes and what's been influenced by fake.
Itu jadi adik saya curhat katanya gini ya.
Ini ya bedanya yang buat ibu-ibu yang biasa sama yang saya buat itu ada dua.
Proses pencarian baik korban yang dilaporkan meninggal.
Cuman pandangan saya pribadi.
Pemerintah federal mengatakan ini adalah investasi terbesar.
Baik, terkait dengan hari terakhir pelaporan SPT pajak ini kita akan langsung bergabung dengan produser lapangan CNN Indonesia.
Dari situ, wacana revisi Undang-Undang Kementerian Negara pun dimunculkan.
Itulah pelaku usaha jasa keuangan yang akan diminati gitu.
Pada tanggal 14 September yang lalu.
Insight kali ini akan membahasnya bersama saya, Desi Anwar.
Iya, kalau terlalu dipanjang-panjangin, kalau terlalu ditunda gitu.
Ya karena memang nanti akan ada pengaruh pada ligamen-ligamen ototnya juga.
Setiap tahunnya melibatkan ribuan seniman dari seluruh kabupaten kota se-Bali termasuk luar Bali.
Sehingga kemudian apa namanya Amerika cenderung untuk kemudian bermain lebih relatif aman seperti itu.
Ya, kita jadikan hanya sebagai sarana hiburan.
Oh, berarti lu sepaket sama si Sita mulu ya? Kalau bolak baliknya berarti?
Setiap hari itu kita jualan nasi campur.
Enggak, kalau kanan kiri kosong gitu kan, lu lebih percaya siapa?
Dan kita ingat bahwa sejak awal Sirekap ini memang masih punya potensi masalah.
Dan sudah menjalani sekian persen.
Penurunan tadi, penurunan DMO yang kami catat adalah bahwa aktivitas ekspor.
Mungkin tiba-tiba badan kita itu kering gitu.
Pak Marji, gue lu tanya Pak Marji.
Ia memfasilitasi lokakarya yang dipimpin First Nations.
Perbaikan persyaratan calon presiden wakil presiden.
Giliran mau dilunasi dipercepat.
Saat Kabinet Dwikora II berjalan.
Selamat Lebaran, selamat liburan, jangan lupa untuk prokes selalu diterapkan.
Untuk memastikan bahwa KIP hanya diberikan kepada yang membutuhkan.
Seperti bawang putih, terigu, garam, penyedap rasa, perisa ikan, dan bubuk udang.
Tiba saatnya membuat balai bambu.
Iya, iya. Karena udah banget gitu loh, ngerti gak sih?
Nanti kita bakal ada merchandise.
Novanaya Antaka di KPP Pratama Jakarta.
Yaitu Inggris, Denmark, dan Norwegia.
Apalagi baby, let's say masih di bawah 4-5 tahun.
Iya, sampai saat ini tentunya yang sudah kita lakukan ya sesuai dengan Inmendagri.
Sekaligus memberi selamat kepada mereka yang menang.
Semakin dia diberi tekanan, dia tuh semakin berkembang dan semakin berprestasi.
Kaca yang dikeluarkan dari atmosfer. Untuk mencapai emisi nol bersih, Dr. Tang mengatakan diperlukan investasi.
Yang Mulia Majelis Hakim Mahkamah Konstitusi.
Sedangkan kalau untuk di udara itu agak lebih sulit, apalagi kalau kita terbangnya semakin tinggi maka tekanan di luar akan berkurang.
Jangan gosong, jangan gosong, yuk, jangan gosong yuk. Yuk, jangan gosong yuk.
Nah, yang penting itu ya habitnya, kebiasaannya itu harus kita bangun.
Karena leher kan gerak kayak gini dan kulitnya mungkin lebih tipis.
Silam. Meskipun popularitasnya mengalami kenaikan di tahun 2013.
Yang kecil itu Bapak berkisar.
Tapi sebenarnya kan dari konsumennya.
Untuk sepeda kan peminatnya juga banyak, kayak ibu-ibu, bapak-bapak.
Apakah ada perubahan yang Sangat.
Namun kini hanya tersisa segelintir orang.
Juara gitu waktu itu 2017 langsung juara.
Require all manufacturers to test their phones before they're sold in Australia.
Bagaimana Anda menyikapi pernyataan ini, Pak?
Keluar Ramadan kita jadi kupu-kupu yang indah.
Ketika menuduh Hamas menjadikan rumah sakit Indonesia sebagai markas.
Nah ini kalau ngomong-ngomong, kita ngomongin awal karir Sungging lah ya, sebenarnya kita juga udah denger di video YouTube banyak juga sih yang wawancara lu ya.
Terima kasih banyak juga atas perhatiannya.
Bukan kita menjadikan objek kekerasan.
Yang telah turun dari proporsi 6% pasokan perumahan setelah Perang Dunia Kedua menjadi sekitar 4%.
Jadi memang ini harus perlu kita juga apa.
Tahun lalu kalah sama Vita, yang 2 tahun lalu sama IPH.
Batas-batas daerahnya itu sudah dikasih tahu.
Jenis kasus serumen yang keras inilah yang biasanya membutuhkan bantuan dokter THT.
Dan saya mendengar cerita Dita, betapa Dita perjuangannya luar biasa.
Dia. Udah lama mungkin ya.
Ini artinya COVID ini sudah dianggap seperti penyakit lainnya ya.
Nah, terus dia bilang pokoknya kalau Ubaya tuh intinya gampang masuk, susah keluar.
Tapi terus tiba-tiba warganya berubah gitu.
Kalau memang harus impor itu biasanya di bulan bulan terakhir khusus untuk beras.
Setiap orang pasti mempunyai mimpi.
Karena masih ada sisa-sisa dari si jeroannya itu harus dibuang.
Yaitu merupakan refleksi dari apresiasi masyarakat.
Boleh, gimana pilkada berarti kita soalnya masih
Apalagi dalam rangka Hari Anak Nasional pada tanggal 23 Juli.
Jadi PKB mah PKB.
Warga mengaku dalam sepekan ini wilayah Kebon Pala telah terendam banjir sebanyak 7 kali.
Aku sempat ada diajakin collab sama salah satu pelatihnya Batam.
Sama ceritain Mas soal perbincangan.
Katakanlah kasus Israel Palestina misalnya begitu, Pak.
Perencanaan konkret untuk membantu.
Dulu berapa ya? 150 sebulan.
JPO ini juga berfungsi sebagai jembatan penyeberangan sepeda loh.
Dan tentu semua kekuatan kita anggap.
Jalan yang datar biasa tanpa ada ini.
Salaman, lalu kembali pulang ke rumah masing-masing untuk merayakan Lebaran bersama keluarga.
Kita dapat memulai berkebun durian yang akan menghasilkan tanaman berbuah lebat.
Kayu juga harus dipasang berurutan dan presisi.
Maksudnya bukan nggak bisa sih, tapi kebanyakan universitas negeri itu kan mereka nggak kasih beasiswa.
Kita ini kan alarm pengingat orang.
Kita masih menunggu dan diskusi untuk beberapa game lagi yang akan kita
Koalisi perlu mengambil keputusan mengenai kebijakan ini.
Ada Korea, ada Jepang, ada Malaysia, ASEAN ya.
Karena memang setiap harinya disediakan sekitar 2.000 tes kit swab antigen COVID-19 di posko kilometer 34 Tol Jakarta Cikampek arah Jakarta ini.
Oh pantes, soalnya gue nonton tuh katanya si Lea gak bisa ikut gara-gara kelebih umur.
Oke baik, saya karena terima kasih sudah hadir ini karena kita ingin konfirmasi langsung.
Terus udah dibilang kalau ada panduannya kita harus kayak gini, kayak gini, kayak gini.
Dari depan layar laptop, Eirin Erika Sulu perlahan mendalami curhatan dalam pesan teks yang ia terima dari pengguna layanannya.
Dikonfirmasi sampai dengan hari ini.
Artinya kalau saya tidak salah sekitar 20 menit ya dari Seoul.
Panas atau istilahnya sedang sakit ya.
Bentuknya memang republik kita, tapi di sana mereka tetap harus mempertahankan.
Jadi itu yang dilakukan oleh Belanda.
Sakit-sakit tapi nggak seberapa, nggak sebanding dengan bangga.
Ketiga, KRL yang akan diimpor ini tidak memenuhi kriteria sebagai barang modal.
Kita tahu lansia itu memiliki kerentanan.
Memang target itu bahkan sebenarnya
Dan wah ini batuk batuk dan lain sebagainya.
Aspek lain dari emisi nol bersih adalah mencari cara.
Capaian itu pasti tentunya ada kolaborasi di sana.
Kalau untuk yang konvensional karena harganya cocok memang siap dijalankan.
Tumpang dengan jumlah 9 tingkat berwarna putih ini dinaikkan ke atas badai oleh puluhan orang.
Ini kalau yang sering jajan di pasar mirip bubur sumsum.
Sudah dikalkulasi lagi betul betul segala antisipasi yang akan dilakukan?
Jadi, Anda tertarik jalan-jalan ke Citayam untuk mencoba kuliner ini?
Untuk mempersatukan Pak Prabowo dengan Pak Ganjar di Pilpres sebagai pasangan calon.
Dia akan turun dengan kecepatan tinggi tergantung dengan kecuraman.
Aplikasi dan kemudian saluran.
Dan ketepatan waktu itu yang menjadi salah satu faktor penting bagi para pengguna bentor seperti
Sejauh ini Anies sudah mengupayakan.
Oh, dia bilang sebelum dijelasin ini.
Kalau ke Ubaya belum tentu ke CLS juga sih.
Pak Ganjar, di Jawa Tengah ditargetkan vaksinasi gelombang kedua ini selesai di 28 Februari begitu ya Pak Ganjar ya?
Karena kan udah masuk tim ses nih.
Kalau Anda tidak punya anak, Anda tidak didoakan.
Tapi perlu diingat, memotongnya harus hati-hati.
Yang nggak sesuai dengan kenyataannya.
Dan akhirnya selama 2 tahun, setelah 2 tahun aku training, aku bisa debut bersama Secret.
Kita tunggu ya, Pak Dubes ya.
Jadi ya masjid tidak hanya tempat ibadah tapi juga tempat berkumpul bersilaturahim.
Mungkin belum ada, karena kita pengalaman sudah.
Dan itu tentu membesarkan hati kita karena semakin banyak dukungan dari kalangan mana pun ya tentu itu kita harapkan.
Jadi sudah dipakai di ribuan titik di seluruh dunia.
Yakni berusaha menyajikan makanan ala restoran dengan harga yang terjangkau.
Sehingga berbagai tanaman tumbuh subur di lereng Gunung Semeru.
Sementara di stasiun Padalarang akan terintegrasi langsung dengan kereta api feeder kereta cepat Commuter Line Bandung Raya dan Commuter Line Garut.
Ke Asia Tenggara deh Pak, yang mungkin secara
Yang tersebar di sekeliling masjid.
Ya, pastinya antara semua stakeholder, baik dari penyelenggara, penonton, pekerja, dan seterusnya.
Pasalnya, hakim bisa menambahkan subsidiar kurungan terhadap terdakwa.
Tergantung nanti curah hujannya seperti apa.
Tentu OJK juga akan selalu melihat.
Peran tanaman ada tapi kecil.
Ditarik sama Ko Hasan Gozali buat masak.
Cuma butuh waktu 5-7 menit untuk menghilangkan bulu yang menempel pada kulit sapi. Setelah ini direbus lagi nggak, Bang?
Ini yang menjadi tantangan ke depan dalam evaluasi ini.
Ingin memutuskan untuk memiliki atau tidak memiliki anak?
Kalau saya lebih ke tanggung jawab moral.
Saya ditemani oleh Koordinator Nasional ECPAT Indonesia, Ahmad Sofyan.
Begitu gelapnya bahkan saat siang hari, warga perlu menyalakan lampu untuk penerangan jalan.
Piala Presiden 2021 akan segera digulirkan pada 3 Oktober 2021.
Tapi kalau kita bicara mengenai pengembang yang sepertinya jor-joran di awal dengan memberikan harga murah.
Perbedaan ketiga jenis es tersebut terletak pada isinya. Dari dulu sampai sekarang, di setiap daerah.
Kalau misalnya jalannya santai, ini ada efeknya nggak? Atau mungkin pace-nya itu seperti apa dan kira-kira harus ada perubahan dari denyut nadi yang kita.
Demikian dikatakan oleh Casey Leatham.
Iya, Tomang Sakti. Berarti secara tidak langsung lu dari SMP udah dikontak dia dong atau gimana?
Dan di YouTube CNN Indonesia Insight with Desi Anwar.
Oh, baru dong, baru 2 tahun lalu ya?
Seperti di pusat perbelanjaan, kemudian juga di kelurahan-kelurahan.
Bekerja di ruang terbuka juga membuat para fotografer harus awas terhadap perubahan cuaca yang bisa tiba-tiba terjadi.
Pada hari Minggu tanggal 5 Mei 2024 sekitar pukul 15.30 WIB.
Untuk yang punya sawah sendiri.
Kita berprestasi kemarin, tahun kemarin kita berprestasi di kita dapat Best in Show Puppy World Dog Show.
Seperti pengguna kursi roda, tunanetra. Tunanetra. Yes.
Yang mayoritas berukuran 17 inci.
Kalau menurut terakhir kan negara yang mendeteksi ada Omikron itu sudah sampai dengan 97 ya.
Penikmat sate susu sapi ini tak hanya dari Bandung saja.
Bener, bener 2008 tuh pertama kali. 2008.
Ataupun membeli buku maupun peralatan sekolah dan kantor.
Apakah pembukaan kunci itu langsung dilakukan oleh petugas lapangan?
Tradisi yang tetap terjaga hingga kini menjadi kunci keindahan toleransi di Bali.
Dan juga ada muncul kekuatan-kekuatan.
Menurut mereka HRD atau Human Resource Division dari perusahaan masing-masing ada kesulitan mendapatkan akses ke situs tersebut karena trafiknya tinggi seperti itu, Amel.
Nah, DO bikin dari SPSK DO itu masih bisa mencapai 1-2 hari atau 3 hari.
Kita harus cari solusi dan kita harus kreatif membangun solusi itu.
Berikutnya akan masuk ke dalam guci besar untuk fermentasi selanjutnya.
Harusnya dilihat dari hak hak konstitusi.
Kepada realita yang berguna untuk jangka panjang. Sufiani Tanjung,
Belasan kue dalam buah yang dipasarkan secara online.
Dulu udah pernah keluar, udah pernah balik lagi, udah pernah kita terima kan.
Jadi dia memang buat untuk KCI.
Bahkan PT Transjakarta mencatat sejak diterapkannya PPKM darurat mulai dari tanggal 3 Juli hingga 20 Juli.
Oke, baik. Terima kasih.
Puas menikmati keindahan surga dunia, kini saatnya saya berburu oleh-oleh.
Nah, kalau lihat komposisinya itu menarik.
Paling kalau nggak nasi uduk ya.
Isoman, dikarenakan adanya permintaan besar dari pelanggan.
Artinya walaupun tidak terdata, masih tidak keluar tiketnya di Peduli Lindungi,
Jadi harga ini harga.
Ini tentunya kita harus.
Kesuksesan Osha menjadi pribadi yang berprestasi juga tak lepas dari dukungan orang tuanya di rumah.
Dan ikut tur kejuaraan dunia.
Pahalanya yang mungkin berkurang. Betul.
Seperti di tempat salah satu produsen kue.
Sehingga kemudian misalnya yang turunannya kemudian ada kampung moderasi beragama.
Ya itu mungkin ini ya, maksudnya akumulasi dari lu nggak dicek cek waktu itu ya. Jadi sampai ke atas kali ya.
Is certainly dissipating in terms of those inflationary costs that we've been feeling over the last.
Perlahan tapi pasti, Dede yang kerap melibas ombak tinggi ini mulai berprestasi.
Sampai-sampai kita nggak sadar udah bersandar di railing.
Secara fisik kan datang rame segala macam. Oke, kita.
Nah, kalau sudah terregistrasi dan bisa mencetak kartu tiket vaksinasi.
Ada orang tua, ada adik, kakak, saudara, atau mungkin kalau mungkin kakek nenek masih ada, ya kan.
Tapi lu emang itu mengandalkan itu omongan lu itu kayak besok mau tanding nih gitu, absen gitu.
Para atlet akan memperebutkan total prize pool 2 miliar rupiah.
Kalau yang kita dengar saat ini, kok Lebaran sama.
Kelahiran Pacitan, yaitu di Jawa Timur.
Jadi friksi apa pun tetap ada.
Ya sempat ada konflik sama orang tua juga sih.
Nah, bagi Anda penggemar buah durian,
Sedangkan motor trail menggunakan ukuran roda depan dan belakang yang berbeda.
Bener lembut banget. Nah, buat pindang kaki sapinya, ini bener-bener rasanya itu padu padannya enak.
Kalau laki-laki malah makin muda, makin banyak peminatnya.
Resistensi maupun.
Jadi ya kalaupun mau kita penuhi hak hunian ya, hak kamar dari WBP misalnya sampai 300.
Dinas Kesehatan dan Polres Tanjung Jabung Barat, Provinsi Jambi.
Cukup gede atau besar angkanya ya.
Berapa rekomendasi teknis ya dari teman-teman Kementerian Pertanian itu harus kita kawal.
Banyak organisasi internasional yang memberikan atensi kepada Thailand.
Dia seleranya kagak begitu sih El. Oh gitu.
Menurut saya Tetebatu sangat pantas dikunjungi.
Apa sekarang tambah pede juga nih Mas, karena relawan Pak Jokowi ke
Polarisasi ya di masyarakat.
Karena waktu itu kan aku mikirnya aku nggak tahu mau kuliah di mana, tapi yang pasti aku mau nunda kuliah setahun gitu.
Bukanlah solusi terbaik untuk mengatasi permasalahan.
Untuk mendorong kemudian tentu saja.
Waspadai penumpukan terhadap hal ini sehingga kita perlu cermati untuk mitigasinya.
Beautiful and very intriguing.
Kolaborasi nampaknya masih juga.
Ah ya, bisa bilang seperti itu.
Denpasar untuk melaksanakan sholat Idul Fitri 1444 Hijriah.
Dalam memastikan proses demokrasi berjalan baik.
Apalagi kalau kita sudah mengenal produknya sehari-hari memakai.
Karena kayaknya belum ada ya bacang panas di Jakarta.
Akhirnya ini yang menjadi tidak ada solusi.
Antara Kementerian Teknis dan KONI.
Kenapa tadi seperti tadi 30 menit atau 1 jam?
Setelah disusun kemudian diikat.
Apalagi temperatur tinggi kan.
Sebenarnya jumlah step yang minimal yang membuat kita sehat itu.
Yang menjual baju-baju anjing.
Jadi itu ya, cedera itu karena terlalu berlebihan.
Nah, intervensi-intervensi itu masih sangat terbatas.
Meski begitu, Pulau Bali adalah titik nol lahir dan berkembangnya olahraga surfing di Indonesia.
Jadi beasiswa tuh lo SMP udah beasiswa tuh lo?
Setiap rangkaian kereta ini dilengkapi dua lightning arrester untuk meningkatkan keamanan.
Tapi takut bambunya malah pecah satu.
ya walaupun kalau tadi kata mbak devi itu mah udah seribu lima ratus tahun yang lalu
Kemudian asosiasi asosiasi di bidang pangan.
Perpisahan hari ini juga berarti mengurangi tensi perdebatan di media sosial.
Untuk menyampaikan sebuah situasi yang mendesak dan kritis.
Topik kita ini kali ini berkaitan dengan Hari Anak Nasional yang jatuh pada tanggal 23 Juli.
Persoalannya adalah pergeseran nilai di masyarakat dan yang kedua cara bekerja penyelenggara negara terkait itu.
Yang termahal seperti ini namanya.
Terus gimana? Kan lu kan lolos sampai ini All Star, terus gimana tuh nulisinnya tuh?
Di tahun 90-an itu liga kita masuk lima besar Asia.
Ah, yang lagi hits nih, croffle.
Selain sate susu sapi, menu sate lainnya juga digemari para penikmat kuliner nih.
Untuk bisa memenangkan Pak Prabowo di sana.
Solnya yang khusus juga. Itu juga perlu menjadi perhatian juga.
Agar supaya mereka bisa beribadah dengan baik sesuai dengan aturan syariat.
Setuju apa nggak setuju Michelle Kurniawan akan pensiun di umur
Beberapa antisipasi kiat-kiat.
Ada tekstur yang gimana lembut, terus ada perpaduan es krimnya sama stroberinya, jadi blend gitu rasanya tuh unik.
Bahkan Pak Zul pernah mengatakan Pak Prabowo.
Jadi memang kalau kemudian memang terjadi eskalasi yang cukup.
Jadi sebenarnya dampak selain banjir adalah longsor yang cukup berat juga gitu.
Sejak awal dia punya potensi masalah.
Imam Nahrawi selaku ex-Menpora ya.
Bukan publik lagi. Istilahnya sudah 138 negara kalau saya mendukung kemerdekaan Palestina.
Tapi lama-lama itu jadi apa namanya booster buat diri kita sendiri.
Nah, ini yang menjadi problem adalah mereka-mereka yang misalnya mereka sudah bekerja lama.
Rasa tekstur jengkolnya itu di kuahnya juga dapet.
Sehingga banyak yang kemudian akhirnya ya kita sampaikan.
Lengkuas, daun jeruk, pasti ada jengkol.
Kalau kita nggak ada stres, nggak bermasalah hidup, ya nggak bisa kerja.
Sandi selama ini menjadi idola, menjadi favorit dan elektabilitasnya tinggi karena melekat pada dirinya itu Partai Gerindra, bukan yang lain.
Bersama saya Diego Mandela Basro.
Kalau kita bicara bahaya polusi udara, itu kan ada jangka pendek, jangka panjang.
Kita kan nggak perlu pendidikan formal yang tinggi untuk ini, ya.
Seperti bangunan lainnya, bangunan kontainer juga membutuhkan ruang untuk jalur pipa air, listrik, dan pendingin udara.
Jadi orang kemudian ditempatkan tidak dalam kerangka dia warga negara yang berhak atas hak itu.
Tadi yang disebut pronationnya juga tadi itu ya. Ini kadang-kadang ada tipe-tipe kaki yang memang kita harus tahu gitu.
100 hari setelah Pak Jokowi dilantik itu.
Oh ya, saya di sini ya. Karena saya ya entah mengapa prosesnya ini, Ibu, saya tidak bisa melihat Ibu.
Pertama kalinya ikut basket itu ada tim pertama tuh ya gara gara di angkatan gue tuh.
Tetapi ada juga yang dilakukan untuk pemeriksaan secara cepat.
Tiga. Diego Basro dan Mahardika Utama.
Belum biayanya juga bener.
Juga menjadi spot yang banyak dikunjungi warga.
Oke, berarti salah satu yang terdampak banget ya dengan adanya PPKM darurat ini ya?
Karena untuk mendata 2,3 juta ini banyak sekali.
Jadi di situ ternyata sebenarnya bisa dikalkulasi.
Ya, lalu solusi sejauh ini seperti apa, Pak?
Jadi mungkin dari sisi psikologis kita, kita masuk ke dalam gedung nyaman,
Tetapi keparahannya, virulensinya ini kan rendah.
Proses menganyam diawali dengan mengumpulkan dan menyiapkan sumber daya lokal seperti alang-alang, kulit kayu, dan tanaman.
Oleh kepentingan kekuasaan yang sempit.
Harusnya sih wangi ya kopi jengkolnya nanti.
Bagi sebagian orang, makan tanpa kerupuk ibarat sayur tanpa garam.
Bahwa Badan Pangan Nasional ini nggak bisa bekerja sendiri.
Itu ada makna khusus atau bentuk penghormatan atau memang harus seperti apa?
Namun di tengah perjalanan pengadaan ada kenaikan harga.
Dengan menggunakan exoskeleton ini.
Pura-pura kami yang ada di Bukit Kangin tidak seperti pura-pura Hindu yang lainnya yang megah.
Kredit bank, dan suntikan dana dari PT KAI.
Kenapa harus gini gitu. Nah gitu.
Menjaga keharmonisan kerukunan warga di sini.
Oh, pasti dibayarin tuh tiketnya.
Ketika Fed menaikkan tingkat suku bunga di edisi November gitu.
Nah, cara jalan yang benar.
We call Uber or whatever the company is, and we just tell them what happened with the.
Itu kan mengganggu orang sekitar.
Sudut ketakutan atau sudut justru sudut keyakinan terhadap ajaran agama kita.
Rian Fernando, Dwi Agung Yuldiarto, Jakarta.
Banyak Peduli Lindungi yang hanya formalitas.
Jadi sudah semestinya Pemprov.
Menunya pun beragam, mulai dari yang otentik hingga menu yang tidak boleh hilang saat hari raya.
Contoh, kita mau beasiswa ke UI, kan nggak segampang kalau misalnya aku udah beasiswa dari Tritunggal gitu.
Tergantung quality dari puppiesnya siapa.
Menuju Stasiun Tegaluar, Bandung, Jawa Barat.
Itu juga apa kopi gula aren gitu-gitu juga.
Tidak hanya yang besar, tidak hanya BUMN.
Yang nggak beres, kita akan kirim ke teman.
Karena sampai saat ini misalnya posisi cawapres di berbagai kongsi politik itu kan gelap gulita.
Layanan internet milik Elon Musk, Starlink, resmi diluncurkan di Indonesia.
DKPP memerintahkan KPU untuk menjalankan putusan ini paling lama 7 hari sejak putusan dibacakan.
Bisa mengerti bahwa ini kebaikan ini nanti kalau memang ini jadi sesuatu yang baik.
Mungkin Bapak nanti bisa lebih menjelaskan lebih detail.
Yang menjadi target vaksinasi tahap pertama.
Ya, satu, saya mau menolak apa namanya.
Tapi kalau kita ngomongin regenerasi sekarang, ini cerah banget.
Sementara itu, para cucu membawa praraga.
Melalui sambungan Zoom, halo, selamat malam Pak Sarbini.
Estimasi, projection, ya, kemudian memperpanjang shelf life.
Walaupun berjalan dengan kecepatan tinggi, tingkat kebisingannya sangat rendah.
Atau di negara-negara kaya studi itu.
Kalau enggak kita siapa lagi kan seperti itu.
Antara lain adalah pelaku usaha mikro kecil dan menengah.
Bagi sebagian besar penghobi lari atau pelari non-profesional, bisa menuntaskan lari full maraton memang dianggap sebagai salah satu pencapaian tersendiri.
Dan hak kewajiban dari konsumen.
Berangkat dari bawah atau dari tingkat.
Di lantai bawah ada puluhan mobil dan motor antik.
Ada yang memang ada kebutuhan membeli sesuatu.
Hampir 1 jam kita bincang-bincang. Kerasa ya.
Namun sejumlah anggota Partai Liberal mengatakan kepada SBS bahwa mereka.
Sudah bersama Pak Menteri BUMN Erick Thohir sekaligus Ketua Umum PSSI.
Baik itu disebut sebagai berita bohong, informasi yang salah ataupun juga disinformasi.
Ke depannya ini banyak pengembang yang hati-hati.
Dimas Arief Setiawan, Tangerang, Banten.
Jadi dalam lingkungan keluarga yang masih memiliki kekerabatan, paman misalnya, atau saudara sepupunya datang, kemudian berkunjung.
Saya ingin mendengarkan pikiran-pikiran besarnya Gus Dur.
Dan wilayah Maluku serta Papua.
Bukan hanya kualitas bangunan, tapi instalasi listrik juga harus kita lihat.
Gue dulu tahun pertama tuh wah sempet banget serius.
Bagaimana Anda menilai kebijakan Presiden Jokowi ini?
Kader PKB Jawa Timur sama Cak Imin beda katanya.
Merespon soal kejanggalan suaranya melonjak, pihak Partai Solidaritas Indonesia menanggapi.
Kalau yang saya buat itu dia potongannya lebih besar.
Terdahulu hingga makam para utusan.
Enggak, semuanya lahir di Cirebon sih.
Dan kalau tadi ketua kami menyampaikan dua opsi tentang rancangan pendaftaran pemilu presiden wakil presiden, itu semata-mata karena kajian teknis.
Semua isi es campur paguyuban Sinar Garut sama.
Lebay dan lain sebagainya, tidak. Kita memaklumi.
Makanya mesti punya pandangan visi misi ke depan lah buat kerja segala macem.
Itu pun tidak begitu banyak ya.
Bahwa kita ini kan melakukan pengkaderan itu kan secara berkala.
Dengan penuh semangat, Darto, petani dan peternak asal Desa Candipuro, Kecamatan Candipuro,
Kayak kasus unit link gitu ya.
Nah, itu nanti akan kita cetakan.
Manusia, becak masih terlihat lalu lalang meskipun kini jumlahnya sudah jauh berkurang. Untuk
Juga di beberapa wilayah di Sumatera dan juga sebagian besar Kalimantan Barat dan Kalimantan Tengah.
Kalau menurut saya sih di JPO daerah sini, menurut saya city light-nya itu bagus banget.
Lapangan tenis kantor Wali Kota Jayapura menjadi venue pertandingan cabor tenis pada PON ke-20 di Papua kali ini.
Seorang warga bernama Mehdi Riza menyulap lahan seluas 700 meter persegi menjadi tempat untuk berkebun sayuran organik.
Jadi ya udah aku cobain gitu foto di sini.
Berkejaran dengan angka kriminalitas yang terus tumbuh.
Anak perempuannya di dalam rumah tersebut.
Saat itu berarti lebih berat daripada sekarang, Bu, ya?
Bagaimana kronologinya dan bagaimana penanganannya agar kejadian ini dapat diantisipasi?
Mungkin pertama yang ingin saya tanyakan sebenarnya.
Jadi saya feel.
Sepertinya sulit dilakukan dan butuh biaya yang besar ya.
Kalau sambil nyapu, bersih-bersih rumah itu kan juga termasuk.
Nih pemainnya, Kadek Anjasmara.
Tetapi bocorannya sudah ada dan sudah disampaikan juga oleh beberapa menteri juga ya.
Jero Gede itu kami tidak berani menyakiti mereka, mereka liar.
Aduh Kak, seneng banget Kak, ini Kopi Cuesnya udah bener ngerti ya anak K-pop maunya apa.
Kemarin kita dorong mudik juga luar biasa.
Tapi yang paling penting menurut saya adalah.
5 kali dan bahkan 6 kali.
Jadi untuk waralaba itu kan ya kalau kita hitung dari 50 ribu warteg ya paling 1.000 ya.
Jadi kalau kita bicara ketahanan pangan, indeks ketahanan pangan.
Butuh waktu, butuh tenaga, butuh biaya ya.
Datang ke TPS, awasi. Dan sekarang saatnya suruh rakyat mengawasi.
Untuk menghentikan penjualan telepon itu di Spanyol.
Jadi menurut Bang Dasko seperti apa ini keputusannya? Keputusannya.
Dan kalau presiden tidak melakukan sesuatu,
Jika sudah tidak memenuhi syarat, KIP kuliah bisa dihentikan.
Segar dan terus langsung kita olah.
Nah, Piotr pakai ini, coba kita lihat t-shirtnya.
Iya, Karisma Bangsa juga setahu gue sekarang udah boleh ya, Cen ya?
Jadi Jokowi bukan pemenang.
Katakanlah islah atau rekonsiliasi.
Tapi seru sih merantau-merantau mulu tuh.
Sementara orang yang mendapatkan AstraZeneca itu bisa mendapatkan vaksin ketiganya adalah Moderna.
Jadi kita bisa berinteraksi, ngasih makan, foto-foto, serulah pokoknya.
Dari apresiasi terutama dari pemerintah.
Pendidikan, kalau kita cerita IPM.
Kita lihat ini bukan cuma masalah luar ruangan, tapi dalam ruangan.
Tapi ada kemungkinan untuk kerjasama dengan KPK nggak, Pak?
Misalnya kepada teman-teman warteg, misalnya coba deh menggabungkan cabai dengan bahan lain yang lebih terjangkau atau berlimpah.
Ini kan kalau di Indonesia kan harusnya kan firewall atau pencegahan terhadap ini.
Tidak pernah negara mengedukasi mereka bagaimana mengenalin itu, bagaimana mencegah itu.
Berenang, belum badminton, berkuda, semua bentuk dari olahraga ini.
Pertama, rencana impor KRL bekas tak mendukung industri kereta api nasional.
Necessarily be factual. And I think platforms will tend to boost and
Sebagai bagian dari tujuan itu akan.
Menikmati indahnya air mancur Bundaran HI dan jalanan di pusat kota.
Dan itu tentu jadi masalah bersama ya.
Nah, itu salah satu yang berbeda dengan yang selama ini saya membawa tim tidak ada itu.
Nah, jadi yang kita belajar dari situ sebetulnya problemnya tuh bukan agama loh gitu.
Pencegahan itu kita harus punya kebijakan pelindungan anak di lembaga-lembaga pendidikan agama atau non agama.
Jaringan nasional yang khusus untuk melihat bagaimana kejahatan.
Karena itu menurut saya justru ini menjadi tantangan tugas berat ya.
Dengan suhu yang tinggi, sakit kepala.
Dan ini masih bervariasi dari awalnya 100 kasus per hari, kemudian 200 kasus, 300.
Sendi kita itu adalah seperti ya.
Mau lu sampai S3 juga dijabanin.
To other people. It's one of the really important things which men need to learn.
Pertama tuh karena apa ya? Emang dasarnya suka olahraga gitu.
Jadi lantai kerja ditaruh.
Maka mohon agar dikaji ulang agar ke depan tidak terjadi hal-hal serupa saat ini.
Dalam proses itu pasti ada dinamika.
Ini apanya sih ya gitu ya, pemahaman.
Dari keluarga Ciganjur ataupun itu nggak ada nanti.
Mayunan menjadi prosesi penutup sebagai tanda perang pandan telah usai.
Vast majority of our largest listed public companies.
Ini menjadi arahan dari MK begitu ya.
Atau masih dalam proses pencarian ini masih sangat sumir, masih sangat fluktuatif.
Tidak semua keputusan-keputusan yang dibuat adalah keputusan yang tepat.
Tapi terlepas dari itu, kalau kita ngomongin soal konsep childfree, ini memang sebenarnya sudah ada sejak lama, beberapa tahun belakangan.
Atau tidak itu ada hubungannya sama si orangnya, sehat atau tidak, bagaimana basic sistem. sehat atau
Dijual mulai 15.000 per porsinya.
Dan premium economy sebanyak 555 penumpang.
Di mana lingkaran roda depan motor trail biasanya berukuran lebih besar daripada ukuran roda belakangnya.
Oleh karena itu, Sushi Das membagikan strategi utamanya dalam membedakan berita yang benar dan yang palsu.
Perkebunan durian Sunardi menerapkan semua pengetahuannya mengurus tanaman durian.
Itu menurut gue itu kalau nggak diangkat sama Rocky Padilla sih dia nggak akan kepanggil.
Salah satu hal yang membahagiakan relawan satwa ini adalah
Ngapal Quran sendiri nggak ada adrenalinnya, tapi kalau bertiga berdua, wah kita harus fastabiqul.
Indonesia terpaksa harus naikin suku bunga.
Anak itu adalah masa depan kita semua.
Dan ya di antara juara Asia itu juga saya mengikuti beberapa seri kejuaraan dunia juga.
Memang kecelakaan sulit dikendali.
Lu dari kelas 1 SD udah minta masuk klub tuh ke mamah lu tuh.
Itu intinya adalah pada kepentingan nasionalnya masing-masing.
Bagaimana tentang eksploitasi seksual anak di Indonesia 2000.
Ini adalah malam terakhirnya tidur di Balai Petemu Kelod.
Saat mengisi rumah, Lukman dan Ida memilih furnitur yang unik dan fungsional untuk menambah karakter dalam rumah.
Bagaimana tarian saya ini? Tertarik mencobanya kan?
Beliau akan memasuki era yang beda.
Arang batok kelapa mampu dihasilkan.
Terutama dari tanggal 26 November hingga 2 Desember 2020.
Pak Prabowo itu ada mekanisme internal.
Dan ini satu tantangan atau garis miring. Saya mengatakan tantangan itu halusnya.
Apakah memang prosesnya mundur karena sosialisasinya belum merata atau vaksinnya belum tersedia atau seperti apa sebenarnya di lapangan, Bu Nadia? Iya.
Gue tanya ke diri gue sendiri kayak, kalau gue berhenti.
Apa namanya, baik itu pencegahan, penanganan, dan terutama menghadapi Omikron ini kan.
Tapi kalau udah nanti 25, 26, 27, udah fokusnya udah lain.
Tapi keorisinalan dari fisik ini nggak bisa kayak digit, nggak bisa tergantikan.
Nah, saya sih karena.
Kalau yang nggak terlalu deket ya mungkin agak sedikit kaget.
Jadi dari berbagai latar belakang yang sekarang ada.
Dengan status probable misalnya atau suspek.
Sebelum kita ini Ron. Restu Kiai ke cawapres.
Kalau dulu mungkin pakai tangan atau manual.
Yaitu membuat potongan keripik seperti ini.
Ini hanyalah melibatkan si pengemudi yang mengambil makanan dan mengantarkannya.
Apa yang waktu itu membawa Dita begitu yakin dan mantap untuk pindah ke Korea?
Kalau kita ingin berperan besar dalam hal itu.
Untuk mendalami ilmu agama Islam.
Kalau perjuangan teman-teman P3 tidak berhasil.
Selamat siang Bapak-bapak sekalian, terima kasih sudah bergabung bersama kami pada siang hari ini.
Oke, jadi sejauh ini dengan diberikannya pedoman terkait penyelenggaraan.
Apakah Pilpres 2024 kemarin telah dijalankan secara bebas?
Apa yang kemudian bisa kita banggakan pada rakyat dari proses pemilu ini?
Jadi apa untuk konsumen dan tentu.
Walaupun ini sudah disampaikan beberapa waktu yang lalu.
Terkait putusan DKPP ini.
Sehingga bukan khusus KKCI gitu.
Survei tersebut didasarkan pada laporan rinci negara yang disiapkan.
Gitu ya. Tetapi kalau kita gagal di akhir tahun ini ya kita bisa.
Yang memperluas kebijakan awal untuk mencakup jutaan masyarakat berpenghasilan rendah dan menengah.
Jadi saya kira ini bisa dicontoh oleh kota-kota lain di seluruh Indonesia.
Ya, dan mungkin dalam 3 tahun sudah kelar.
Sementara untuk perbedaan lainnya lebih kepada pengaturan mesin dan posisi berkendara yang lebih mirip ke arah balapan road race.
Kita cukup beruntung karena orang tua kita nggak rese ya.
Saya kira arus balik dukungan terhadap Pak Prabowo di Sumatera itu sudah terlihat sangat kuat.
Habiskan waktu itu untuk.
Saya ke Pak Isi dulu. Pak Isi, kalau sebenarnya latar belakang apa nih pemerintah menaikkan harga minyak goreng kita?
Banyak tumbuh di pekarangan rumah warga di kota Cilacap, Jawa Tengah.
Uniknya, pemilik kedai ala Jepang di Citayam ini mengaku masih tetap bisa mendapatkan untung sekalipun berjualan dengan harga yang amat miring.
Mungkin jelang pendaftaran tinggal sebentar lagi gitu ya.
Tiga provinsi baru tersebut adalah Papua Selatan, Papua Tengah, dan Papua Pegunungan.
Harus ada sanksi tentunya begitu.
Tapi banyak sekali potensi-potensi game lainnya yang bisa kita pertandingkan.
Berapa kebutuhan line by line.
You're making reviews for, how to use it correctly. So there's so much involved in it.
Serta tetap menjaga pola gerak tari yang dinamis dan menarik.
Sebulan, setahun.
Mas Akmal Maharli dan juga Pak Sumarji.
Dan festival tenun yang terbuka untuk semua orang.
Jadi itu gimana, Pak? Ribut-ributnya.
Memang ruas jalur tol Japeknya dibagi menjadi 4 jalur.
Karena ini kolega saya perlu banyak bantuan. Nah, saya undang di satu hari jam 12.30. Nah, dalam budaya Barat kan 12.15 saya datang. Nah, jam 12.30 belum ada tanda datang ya.
Dengan 14 atau 13 macam jenis vaksin ya.
Artinya dengan kondisi yang sudah saya.
Mengangkat adonan tidak bisa sembarangan ya.
Dan sudah dikenal sih oleh pelaku industri. Ya, kita hire.
Satu kerajaan yang salah satu yang tertua dan terkuat, kalau tidak memberi suri toladan kerukunan itu.
Idul Fitri 1443 Hijriah dimanfaatkan warga di Kota Bandung untuk berwisata.
Di Surabaya, nantinya juga ada di Jember.
Walaupun dalam fisik yang seperti itu.
Parahnya polusi di Jakarta membuat Menteri Kesehatan Budi Gunadi Sadikin.
Main profesional pertama buat Sahabat itu kan di WIBL kan berarti.
Yang merupakan hasil pengembangan tipe CRH 380A oleh CRRC Qingdao Sifang.
Dan situs web AEC memiliki informasi.
Pengemudi bentor masih dihadapkan pada masalah lain. Persaingan dengan angkutan lain seperti
JC Celsia tuh dulu jarang sekolah juga.
Jika pekerja esensial dan kritikal ingin mengajukan STRP, maka mereka bisa melakukannya melalui website JakEvo.
Tapi memang mau tidak mau.
Ayunan ini menjadi permainan tradisional anak-anak di desa ini di tahun 80 dan 90-an. Ini adalah simbol keseimbangan.
Badan Pangan Nasional. Nah, ini.
Langsung dibuka jadi dua. Ini
Banjir dan macet itu menjadi masalah utama.
Dia harus ya banyak kerjaan dong gitu Mas, kalau misalkan harus diganti.
Dan kalau teori saya, kebakaran terjadi di atas tidak terlihat itu apa.
Ya, itu sesuatu yang sulit dijawab karena
Apa yang membuat KBRI pada saat itu memilih Dita untuk masuk dalam jajaran rombongan?
Kalau ada kapulaga tuh buat bau badan.
Itu apakah karena olahraganya?
Yang parlementer seperti Inggris pun juga demikian.
Oke, Daniel, saya tebak berarti memang fans garis kerasnya IU.
Bedanya apa Mas Arief dengan kasus Anda di tahun 2021 diberhentikan dengan peringatan keras kepada Pak Hashim?
Ini kenapa bisa rame? Apa yang membuat orang kemudian berpikir dan memutuskan untuk Chalbi?
Ini apakah memang karena
Karena kalau mendadak juga kan kita nggak bisa.
Sehingga kemarin Pak Presiden mengaktifkan kembali PIM.
Keberadaan tauco di Indonesia tidak terlepas dari perjalanan etnis Tionghoa di Cianjur pada tahun 18.
Dari legum itu estetik juga.
Ia mengaku senang seolah mendapat kejutan. Halo, ternyata tiba-tiba digambar.
Suruh ngelakuin, dinilai sama pelatihnya DBL, terus kasih kumpulin poin banyak-banyakan gitu.
Namun menurut petugas di tempat, jika pekerja esensial.
Masyarakat pada saat kita mau mengeluarkan peraturan.
Oleh karena itu kata efektivitas harus masuk ke dalam pasal 15 begitu ya.
Awalnya itu saya emang cinta saya kepada dunia performance itu emang luar biasa banget.
Jadi kalau misalnya klub atau apa, iya bodo amat, nggak dihitung lah pokoknya.
Otot atau ligamen-ligamennya itu jadi kaku gitu.
Dengan harga 8.000 kita udah dapat 8 potong sushi yang di dalamnya juga udah ada topping ayam.
Harus ada kombinasi ketiganya itu.
Nah, di sela-sela diskusi tersebut saya juga menyampaikan bahwa apa?
Pak yang luka berat? Sudah ada informasinya, update-nya?
Dan politik berbasis utang budi itu kan ada banyak contohnya.
Jadi penolakan ya, penolakan gitu.
Udah dikasih ini nih, warning nih.
Kemudian persyaratan untuk vaksinasi pada anak usia 6 sampai 11 tahun.
Arus bawah Gerindra untuk Mas Gibran.
Saya itu berdiri tuh sampai aduh, aduh, wis.
Letak mimbar tak seperti masjid lainnya yang berada di tengah.
Dan harga yang nanti akan dikenakan untuk masyarakat umum seperti apa, Bu Nadia?
jangan lupa like share dan subscribe channel ini
Juga sangat kuat dan berpengaruh.
Adanya data ganda pada masa kepemimpinan menteri sebelumnya itu berhasil dibongkar Menteri Sosial.
Meski berduri dan memiliki bau yang cukup tajam,
Suara dukungannya itu masih tetap di kita.
Padahal doa Rosario itu sebetulnya ya sama kayak orang.
Nah, kita akan lihat Indonesia dari tahun ke tahun berapa IPK atau Indeks Persepsi Korupsi Indonesia yang ditampilkan oleh Transparency International.
Menggenggam seikat daun pandan sebagai senjata.
Jadi 2,5 tahun lagi kita ketemu lagi aja.
Nggak apa-apa kalau tidak ada masalah dengan ini.
Thailand juga punya hubungan diplomatik dengan Israel.
Bukan hanya Islam dan non-Islam ya Mbak ya.
Babak penyisihan Piala Presiden Esport 2022.
Itu tidak demikian karena masing-masing.
Pesta Santo Santa yang adalah martir ya.
Senjata itu artinya kita memberikan.
Dan dari dulu suara mayoritas pemilih Muhammadiyah.
Karena diperkirakan Bank Indonesia bisa saja menaikkan tingkat suku bunga acuan kita ya.
Sejak aturan market conduct ada gitu ya.
Tangan, dilengkapi dengan es podeng dan es teh manis.
Ini pertama kali yang langsung saya rasakan adalah dari aromanya.
Ya, demikian Insight with Desi Anwar kali ini.
Nah, untuk vaksinasi program ini tentunya kita sudah menentukan kriteria siapa saja yang menjadi sasaran daripada imunisasi rutin atau imunisasi program.
Perjalanan hidup dari Natrio Catra Yoshosha kembali membuktikan, meski terlahir dengan kebutuhan khusus, namun dengan usaha, doa, ditambah tekad dan kemauan yang keras, tidak ada hal yang tidak mungkin untuk terwujud.
We lost so much customers because of Uber. Ia.
Loyalis nih sebenarnya tuh.
Kasus kematian akibat Omikron saja itu hanya 7 sampai saat ini ya.
Spending masyarakat terbesar itu untuk sepatu. Itu.
Sangat mahal, boleh jadi.
Karena Singapura punya hubungan diplomatik dengan Israel.
Jadi kos-kosannya juga di dekat sini, itu yang bikin saya berani buka.
Yang berada di lantai 3 kawasan pusat perbelanjaan Transmart Cibubur.
Iya, karena waktu itu sempat juga pemberitaan.
Dan of course buat meningkatkan omset ya berarti harus banyakin promo di berbagai platform ojek online gitu sih.
Tapi yang paling penting secara sederhana sebenarnya.
Biasanya pemerintah untuk menyediakan solusinya adalah impor beras, Pak.
Kalau misalnya hitung hitungannya sebenarnya yang masuk itu untuk yang tes konvensional.
Bayangkan, artinya kalau bisa bicara persiapan kan sangat luar biasa.
Ya, selamat pagi Aldi dan juga pemirsa.
Kayak mungkin waktu itu kalau misal aku relate-nya sama dengan case ini ya.
Sementara beberapa sektor di kota Surabaya khususnya yang cukup mendongkrak pajak ini.
Warningnya sudah, statusnya sudah diberitahu.
Itu pasti akan kalah dengan perpres karena perpres itu lebih tinggi.
Karena ada campaign-nya di beberapa negara itu ada 15 minute cities, ada 10 minute cities.
Untuk membuat tepung, pertama buah sukun dipotong-potong seperti ini.
Pengamat bisnis marketing, memanfaatkan situasi COVID-19 dan berbisnis paket catering isoman.
Tertarik menonton pertandingan yang ada Indonesianya level junior pula gitu, Pak?
Selamat pagi Rima, kalau di sana bagaimana perbandingan pelaporan SPT pajak secara online dan juga offline?
Sedangkan biaya vaksin COVID-19 mandiri tidak ditetapkan oleh pemerintah, melainkan disesuaikan oleh masing-masing fasilitas kesehatan penyelenggara.
Selain memudahkan proses pengupasan kulit jengkol,
Kalau yang Jepang memang kan dia sedang memproduksi dalam negerinya.
Sekarang harus dua dosis misalnya.
Saya pastikan tidak akan dapat.
Wah, konsumen jadi kuat banget.
Yang bikin saya bertahan itu, saya itu megang prinsip kayak gini.
Di antaranya Daha Wayah, Daha Nengah, dan Daha Nyoman.
Kita terakhir ngobrol panjang sama pemain putri kapan ya?
Jadi kalau selalu apa namanya itu dari produsen minta naik.
Tinggal nanti bagaimana konteks politik karena Anies kita tahu sudah secara resmi dicalonkan oleh Partai Nasdem di pemilu 2024 nanti.
Data ini mengindikasikan bahwa anak Indonesia rentan menjadi korban kejahatan seksual dengan berbagai latar belakang, situasi, dan kondisi anak di mana berada.
Dan kita juga ulas dari hasil upaya pemberantasan atau perilaku anti korupsi yang diterbitkan oleh BPS juga angkanya menurun.
Ya, bahwa suara Muhammadiyah itu dominan ke Anies ya.
Ekonomi dia melambat gitu ya.
Yang pasti kan tujuan kita adalah bagaimana memberikan akses konektivitas yang adil, merata, dan berkualitas bagi seluruh masyarakat Indonesia.
Jadi kalau putih pun kita nggak khawatir ya.
Piot, ini kan sudah ada di beberapa daerah ya, Jabodetabek termasuk Bandung juga.
Bisa sampai 4 ton per hektar gitu ya.
Dan juga mereka belum melihat bahwa ada upaya serius dari pemerintah kabupatennya.
Ketika sudah dikerok tadi, ini kayaknya punya saya deh yang tadi.
Dan apakah ada semacam laporan mengenai kondisi trotoar di seluruh Indonesia?
Aromanya tuh nggak bikin saya puyeng lah bahasanya atau pusing.
Sementara ada beras yang lain mungkin jauh lebih.
Keluarlah SPS, surat perintah store.
Berada tepat di depan aliran Sungai Cisadane.
Oke, jadi menurut Anda tidak perlu sebetulnya ya ada sanksi.
Pergerakan yang cepat dan dinamis membuat para fotografer sepeda ini harus cakap mengambil momen yang pas untuk menghasilkan foto yang menarik.
Ternyata penerimanya baik gitu.
Cukup besar masuk ke masyarakat, mendorong perekonomian berjalan.
Bagi para pengusaha warteg sejauh ini sudah seperti apa, Pak?
Apalagi nambah, inilah yang saya maksud.
Kenapa pandan lengis? Katanya kalau dia masuk ke dalam kulit, dia mudah keluar.
Memilih adalah hal yang wajib dan undang-undang pemilu Australia tidak memperbolehkan pemungutan suara secara online.
Sang pemilik mengaku untuk teknik penanaman tidak berbeda dengan tanaman ketela pada umumnya.
Anda dapat mengunduhnya dari situs web AEC.
Nah, persoalannya kan begini, kalau untuk kemerdekaan beribadah itu biasanya kan nggak masuk dalam kategori hukum pidana ya.
Ya, konten-konten video-video yang mengandung pornografi.
Tampaknya Kebun Binatang Bandung menjadi salah satu lokasi favorit berwisata.
Sama dengan bumbunya rawon, tapi ditambahkan rempah lainnya seperti lengkuas, kunyit, jahe, daun salam, daun serai, daun jeruk, ketumbar, merica, cabai, dan bawang.
Pancoran, Jakarta Selatan. Banjir dengan ketinggian 60 cm hingga 1 meter lebih membuat aktivitas warga terganggu.
Itu karena ada pendapat beda-beda dan masing ya orang setiap punya pendapat masing-masing.
Sekarang jarak 50 meter depan saya banyak banget.
Sampo palsu cenderung memiliki tekstur encer, sementara sampo asli memiliki tekstur yang kental.
Agar ini lebih kencang sehingga ini kulit nanti terpasang maksimal.
Apa namanya, dianggap mereka mengganggu.
Dan sekarang ke proses terakhir atau pamungkas dari kegiatan kali ini.
Adalah Burkina Faso, Papua Nugini, dan Tunisia. Sementara negara-negara yang dilanda konflik seperti.
Karena ini kan baru akan tes tanggal 24 Mei.
Orang daerah kalau lihat orang kota tuh biasanya udah jiper dulu gitu.
Karena kalau ada kejadian luar biasa seperti banjir, itu akan mengkoreksi.
Mengingat bahwa kita juga memiliki alat-alat.
Terus akhirnya dampak di sini kayak gini.
Miftah Farid, Miki Peresia, Surabaya, Jawa Timur.
Seperti panggung sandiwara, kita telah diaturnya.
Yang berkelanjutan untuk perumahan sewa yang sosial dan terjangkau.
Kalau lu tahu Fernando Manansang tuh yang DBL 2 kali betul betul back to back lah.
Baik, Bu. Ya.
Ditemukan atau proses evakuasi sudah dilakukan, maka jalur untuk ambulan ini juga sangat sulit.
Raja yang berjasa membangun kepariwisataan di Bali akan dikremasi.
Dan semoga di tahun depannya lagi akan lebih banyak lagi game-game lokal yang bisa hadir.
Layanan digital telah dilakukan.
Tapi kenapa Mbak masih mau tetap naik angkot?
Semuanya. Jadi kalau kita obrolkan masalah polusi udara, ada dua sisi dalam itu.
Jadi mereka saling share bagaimana mengakses dan membuka konten tersebut.
Oleh sebab itu penting bagi pemerintah untuk memastikan bahwa stok bahan bahan pokok kita.
Lu operasi abis All Star kemarin ya?
Tapi sekali lagi kita juga sangat menyadari semua situasi ini dengan keadaan COVID yang berjalan di Indonesia.
DKPP menjadi catatan hitam proses politik nasional kita.
Mengingat minimnya waktu untuk memasak pada pagi hari.
It just shed a lot more light for people to understand that even though
Yang kedua, karena ini survei, maka kita jadikan pegangan.
Siapa yang tidak kepingin, yang tidak kepingin itu sedikit.
Bahkan negara Indonesia juga masih membutuhkan.
Insya Allah itu program untuk segera mereka dikumpulkan dan untuk diberikan arahannya tentunya.
Ada yang kekerasan seksual memang tidak ada hubungannya dengan aspek komersialisasi.
Sesko AU Lembang pada Senin pagi ini diikuti oleh sedikitnya 96 caddy se-Jawa dan Bali.
Terus bawahnya dikit 12.500.
Di sini saya langsung mengikuti proses menjemur kulit sapi yang berasal dari rumah pemotongan hewan.
Ini adalah alat bantu bagi orang untuk mengangkat beban yang berat.
Muka gue tua.
Karena roti ini tahan hingga 7 hari pada suhu normal.
Iya, bener-bener. Makanya cedera gak enak.
Berada di jalur dan menunggu dengan sabarnya. Jadi saya akan segera menyapa, yaitu Bapak Teddy.
Jadi jumlahnya cukup banyak.
Yang tentu yang paling rame kalau yang non muslim itu yang kasus Tolikara itu loh.
Sudah, jadi kita mau ngapain juga yang penting comply.
Di Jalan Suradipa Denpasar, Bali, sebuah resto khusus menyajikan aneka penganan serba stroberi.
Oke, ini sangat unik sekali ya.
Iya, ini statement kedua nih, Kak.
Yang meminta konsultasi hukum. Dan yang terbaru pernyataan dari KPK juga adalah.
Oh, berarti lu masuk UPH tuh 2018, kalau MP kan 2017, 2018 ya? 2018. Heeh. Oh.
Yang disampaikan oleh Bapak.
Setiap tahun, Kemdikbudristek hanya memberi kuota 200 ribu penerima KIP kuliah untuk seluruh wilayah Indonesia.
Lo jelasin ya di podcast Ko Deddy kan.
Dan tentu saja tetap bertahan bagaimanapun kondisi yang terjadi di dunia.
Kurang dari 10% sebetulnya fakta di lapangan.
Korban pemerkosaan ataupun orang tua korban memiliki hak untuk asuh.
Memperkuat fondasi keadilan di dalam negara kita.
Jadi dari awal-awal sebelum pacaran pun pas lagi zaman PDKT itu udah ngobrol tuh.
Dan yang terakhir menurut saya, proses pemulihan pada anak-anak yang saat ini menjadi korban.
Jangan pelit juga sama garam.
1 Januari dia sudah dikategorikan sebagai imunisasi rutin, tapi pada kelompok sasaran tertentu saja.
Bisa dilakukan tentu saja.
Kita tahu globalisasi membawa perasaan terancam itu.
Atau di tempat-tempat tertentu di mana anak-anak menjadi pendamping lagu di pusat-pusat karaoke atau hiburan-hiburan yang ada di destinasi wisata.
Apa yang mau dilakukan terkait dengan cup sleeve event? Mungkin udah kepikiran ide apa gitu?
Jadi aku nggak punya waktu, maksudnya cewek kan masih kecil, terus takutnya kenapa-napa gitu kan.
Mau ya hidup dalam kondisi yang sangat tidak nyaman. Cara-cara untuk supaya kita minimal tetap.
Secara garis besar sebenarnya kehidupan menurut keyakinan kami ini kehidupan yang berulang-ulang.
Capres cawapres itu kan harus ada 20% dari partai.
Nah, dari mana dapatnya?
Dan jika Anda akan berada di luar negeri pada hari referendum.
Untuk masa depan anak ini bagaimana secara biaya-biaya kehidupannya ke depannya?
Saya yang sudah berkomunikasi itu. Gitu. Nah, sebagai ibu
Berkenaan dengan jumlah perolehan suara, ya, lalu dikaitkan dengan quick count, itu tentunya belum bisa kami komentari.
1255, cut loss di bawah.
Nah, kebijakan ini efektif berlaku mulai besok tanggal 14 Juli di hari Rabu.
Sebetulnya di tempat makan ini ada belasan menu yang sudah tidak dilanjutkan.
Luar biasa, termasuk tentu dari pelaku.
Iya, soalnya kalau di Jakarta sih PSBB juga percuma ya, Cen, kayaknya, Cen ya.
Dan Indonesia punya beragam jenis kerupuk.
Umar, salah seorang warga Desa Bubu mengaku.
Kalau tadi mungkin kalian udah lihat beberapa tanggapan orang-orang.
Oke, anak bungsu emang pakai paling menonjol.
Yang menurutnya merupakan bagian dari pekerjaan rumah besar di negeri ini yang belum tuntas.
Kepada pelaku usaha jasa keuangan yang seperti itu.
Kebetulan senior gue di Jember.
Sebenarnya saya tuh penasaran juga.
Jadi polusinya juga nggak ke mana-mana.
Nah, ini mungkin yang belum kita miliki sampai sekarang.
Nah, persisnya seperti apa kualitas udara khususnya di Jakarta saat ini?
CR 400 AF ini memiliki lebar 3,36 meter, tinggi 4,5 meter, dan panjang lokomotif 27,2 meter.
Atau ada investasi masuk untuk itu ya bersama-sama dengan BUMN di bidang pangan.
Diharapkan dengan adanya kemiripan dengan kereta cepat yang sesungguhnya.
Meski terlihat menyeramkan, perang pandan di desa ini menjadi magnet bagi wisatawan.
Cabor tenis akan memperebutkan dua medali emas dari nomor beregu.
Nah, di situ biasanya juga ada ininya lah, ada otoritasnya lah.
Itu menyampaikan agar HET-nya yang 15.500 per kilogram itu dinaikkan.
Yang harus dilakukan terkait dengan manajemen pelatihan.
Sehingga beberapa penelitian juga menunjukkan bisa mengurangi resiko glaukoma.
Tri Risma hari ini setelah melakukan pembenahan data terpadu kesejahteraan sosial.
Nah, tapi ketika Anda menjabat hingga sekarang.
Dari Bhayangkara mulai dari asisten manajer.
Jadi berasa mirip gitu sama artis Korea ya.
Masukin dokter spesialis ke Indonesia?
Gua kasih pendidikan anak mau sampai kapan?
Tapi kalau memaksakan kepada pihak lain sudah gitu.
Kalau di rumah kan biasanya internet ada inilah untuk orang tua.
Gerak pembangunan yang bukan.
Gitu. Kalau tidak ada imunitas, artinya pembiaran, apakah ini bakal lebih baik, Mbak?
Akuntansi dan normalisasi. Jurus.
Oh, bakal saya mungkin Bichon tuh banyak kerjaan.
Upaya pemerintah secara keseluruhan.
Kita akan punya kelebihan sekitar 2,7 ditambah 1,3 tambah 1 juta.
Sedangkan untuk minyak kita naik sekitar 5,51%.
Jadi menciptakan pekerjaan untuk orang lain atau berprestasi atas dirinya sendiri melalui kemampuannya.
Mengembangkan keterampilan untuk mengenali dan memverifikasi berita sangatlah penting.
Sebagai kebijakan utama dalam kampanye pemilu.
Berarti bisa dipastikan bahwa hujan ini sebenarnya menjadi salah satu faktor.
Joko yakin bahwa CRRC juga tidak bakal main-main dengan kualitas KRL yang akan dibuat.
Dalam perjalanannya, sukun khususnya stik sukun jadi oleh-oleh ciri khas kota Cilacap.
Karena kalau ketika mereka tidak mengeluarkan ayam untuk sabung ayam atau taburah.
Para pria yang memiliki masalah kesehatan emosional atau hubungan dapat menghubungi MensLine Australia.
Tapi kalau yang mental dasarnya, sikap mental dasarnya adalah inklusif.
Tapi mungkin nanti menunggu episode berikutnya.
Di TVRI ditayangin bener gak sih ya?
Apakah nanti warga tinggal datang ke sini dan mengganti belangko atau ada harus rekam sidik jari dan lain-lainnya?
Karena kan mungkin banyak masyarakat yang sudah merasa perlu diproteksi ya.
Misalnya kemasukan itu dalam malah bahaya kayak gitu. Nah, jangan ditiru ya membersihkan telinga kayak.
Sedikit demi sedikit kacang kedelai yang sudah bersih dimasukkan untuk masuk proses perebusan.
Ada yang sampai support kalau lo nikah gue kasih duit. Iya.
Nah ini selama hampir 10 tahun di CLS sebenarnya dulu tahun 2016 misalnya 2017 gitu.
Nah, kalau Jepang mempunyai kereta cepat Shinkansen, nah
Nah, itu menurut saya salah satu cara ya, tadi sudah diusulkan kerjasama dengan PLN untuk periksa.
Lalu tadi juga sempat ada warga yang panik.
Nah, tibalah hari ini jadwal untuk mengucapkan putusan yang sudah dibuat oleh DKPP.
Kita tidak bisa banyak mengeksplor mengenai isu ini.
Jadi sate ini ada bumbunya, ini adalah bumbu kacang pada umumnya ditemani dengan lontong.
Kayak tadi saya bilang, sumber energinya sudah turun.
Kita tuh kan nggak bisa mau dikasih.
Dan beberapa lokasi titik rawan kebakaran selalu terjadi berulang setiap tahun.
Mengenai seperti influenza ataupun HPV pada dewasa atau hepatitis pada dewasa.
Terus menjaga dan akan terus mengevaluasi, memastikan hanya yang membutuhkan yang mendapatkan KIP.
Jadi ini menurut saya selalu menjadi apa ya?
Dan nanti ketemunya di mana itu kan sekali lagi itu hal yang biasa.
Ya, kemudian warnanya, viskositasnya akan berubah, bisa lebih encer dibandingkan dengan produk yang asli.
Kan kita kan harus melaksanakan juga inpres presiden nih. Ya.
Nah, ini belum lagi nanti apa kaitannya dengan tahun politik ini.
Kalau kita mau tanam di Indonesia kedelai.
Yang dilakukan oleh Kementerian Kesehatan bersama Kementerian Dalam Negeri.
Dan itu public alert atau peringatan publiknya itu kepada masyarakat umum itu terus-menerus masuk.
Namun tidak semua orang punya pengetahuan untuk bisa menghasilkan tanaman yang sebaik ini.
Punya pangkat kombes seperti saya.
Meskipun yang tadi itu banyak mengatakan bahwa wah kita merasa ditinggalkan oleh Pak Prabowo.
Sarapan selain memberi energi untuk beraktivitas dari pagi hingga siang hari,
Hanya memperburuk krisis iklim alih-alih menjadi solusi atau krisis pangan.
Jadi lagi-lagi. Jadi sebenarnya bisa ya kalau ekosistemnya ditata secara integral ya.
Masalahnya ketela yang biasa itu hanya yang sudah dianggap besar, itu hanya sebesar lengan seorang dewasa.
Kalaupun yang murah dia stick yang bertepung, kalau nggak meltik gitu kan.
Pak Prabowo memiliki keunggulan kompetitif dan komparatif.
Yang terjadi anak-anak yang seperti kita lihat sekarang.
Nah, 3 tahun terakhir kan memang menurun drastis gitu, sehingga kita seperti kaget gitu.
Wih, tahun ini aja udah 2 kali kalau nggak salah lu ya.
Anda dapat mencari komunitas tenun yang dipimpin oleh First Nations.
Jadi semuanya swab test, negatif, baru udah lanjut kayak gitu. Kak, tapi
Sini aja sekitar sini, kira-kira berapa harganya, Om? 50.000. 50.000. Iya. Oke, baiklah. Nah, di
Kita tahu Pak bahwa Pak Heru Budi ini kan sudah lama di Pemprov.
Dari mulai jomblo ya kan.
Kerja-kerja besar yang sudah dilakukan oleh Pak Jokowi.
Tapi bagaimana menurut Bung Alfred, apakah ada kemajuan yang signifikan dari segi infrastruktur selama ini?
Kalau seperti di rumah itu entah sakit.
Baru mereka sadar bahwa oh ada begitu toh.
Untuk mensukseskan program bulan penyampaian SPT ini.
Mempertahankan pengaruhnya itu yang sulit.
Nah, ini kan menjadi sulit ya. Kenapa?
Kenapa? Karena kalau dibicarakan langkahnya adalah
Jadi dia hanya dalam satu posisi saja ya.
Memiliki aneka pilihan lauk pauk mulai dari ayam goreng, ayam bakar, tahu, tempe, perkedel, dan aneka jeroan.
Ternyata stimulus itu menekan nilai yuan.
Karena ini berbarengan dengan masjid yang ada di Benda Kerep.
Bersembahyang di bukit juga menjadi cara mereka mengenal hutan.
Dan ini terpampang secara nyata di hadapan kita semua.
Menteri di Kabinet Reformasi Pembangunan.
Diancam akan dikenakan sanksi.
Namun para pakar di Australia mengatakan.
Sosok-sosok yang seperti ini, mungkin pilihannya saya jangan menambah orang lagi di bangsa saya ini atau di muka bumi ini.
Mirip-mirip dengan roti sobek, tetapi rasa gulanya sangat terasa.
Ya itu jadi ceritanya ini Tegar pelanggaran ini.
Itu meminimalisir polusi udara yang berasal dari industri.
Setelah berperang, mereka kemudian megibung.
Dalam satu bulan mereka bisa mengantongi uang 200 sampai 500 juta rupiah.
Tapi pada saat kemudian kita bicara di kota.
Atau di tempat-tempat transportasi umum.
Dan terus bertahan hingga generasi ketiga.
Selain itu, sarana upacara pelebon yang lain adalah lembu, replika kerbau berukuran besar.
Dan boleh dibilang ini lagu yang
Kayaknya pemain-pemain tuh pada tegang banget gitu Pak mukanya.
Cuman nggak tahu yang dalam itu dan nggak tahu arahnya akan ternyata aku bisa sejauh ini juga gitu.
Dan juga bagi pemilih tunanetra atau yang memiliki gangguan penglihatan.
Bisa mencegah serangga masuk ke dalam telinga kita. Sayangnya, sebagian besar masyarakat menganggap
Untuk kaki-kaki, biasanya berukuran 60 cm dan panjang bale berkisar 1 sampai 2,5 meter.
Namun di sisi lain stok beras pasar induk semakin menipis, Pak.
Dan mereka sangat persisten, sangat gigih untuk mempertahankan seperti kita semua.
Setuju atau nggak setuju, Michelle merasa basket Indonesia belum cukup menghidupi untuk putri.
Sementara menunggu kulit sapi direndam hingga lunak, saya melihat proses pembuatan rangka beduknya.
Dengan sebutan sayur goreng asem kaki sapi. Dibanderol seharga Rp40.000, Anda sudah puas menikmati.
Saya mengerti, Bu Alex.
Itu selalu berulang karena sejalan dengan dinamika pertumbuhan penduduk kita kan.
Secara keseluruhan dalam beberapa tahun terakhir.
Menurut saya ini harus berkumpul ya.
Kepikirannya peternak bila ternaknya tak mendapatkan pakan. Ia pun tergerak menyumbangkan
Dari kakak, terus terinspirasi Gus Dur. Iya.
Dan akan didistribusikan kembali kepada pekerja yang berpenghasilan.
Sama dengan posisi Muhammadiyah.
Kalau di Bali itu ngejot ya, ke keluarga Hindu. Keluarga Hindu ya, Pak ya. Dan keluarga Hindu kemarin juga ketika hari Nyepi, satu hari.
Karena ada satu arus besar dunia yang namanya pronatalis kan.
Karena informasi yang kami dengar bahwa pemerintah tampaknya ingin mendorong agar pilkada 2000.
Yaitu duduk dengan tenang dan fokus pada karya-karyanya.
Jadi karena trust levelnya, kepercayaan.
Ada SKB 4 Menteri kan untuk mengatur syiar tidak kepada warga yang sudah beragama segala macam.
Apa yang harus dilakukan untuk mencegah dan melindungi anak-anak kita sehingga tidak menjadi korban kekerasan.
Apakah sudah berjalan sesuai?
Yang ular tidak akan suka.
Jadi aku kasih contoh, ngomongin bencana beberapa bulan yang lalu ada New York jadi kota terpolusi di dunia.
Karena gue masih sekolah kan, masih kelas 2.
Kalau nggak ya udah pasti nggak usah ikut PON lah, intinya kayak gitu.
Masuk panti jompo yang bagus yang ada kolam renangnya.
Bisa lahannya PTPN ditambah dengan perhutanan sosial, ditambah dengan hutannya yang dimiliki masyarakat ya.
HS 20 tahun warga Jombang dan RP 33 tahun warga Malang, Jawa Timur memproduksi uang palsu pecahan 100 ribu serta 50 ribu rupiah.
Modal tadi ada perisainya.
Ya bisa saja orang jadi capek, tapi kalau belum cukup.
Dan kapulaga. Kapulaga dan rempah-rempah lainnya sebagaimana kita tahu banyak dihasilkan berbagai
Tasamuhnya NU itu kan dimulai dari tasamuh itu toleransi.
Bagi kami warga Tenganan, tempat sucinya adalah jalan yang di tengah, dianggap suci, poros yang di tengah.
Jengkol kemudian dijemur di bawah sinar terik matahari langsung selama 2 hari.
Tapi setelah kita semakin beranjak dewasa.
Ya kita emang dipatenin di situ latihan ball handling, footwork, gimana form shooting, kayak gitu.
Ini adalah koalisi sangat dinamis.
Jadi ketika ada situasi seperti itu.
Nah, ketika Fed mulai menurunkan tingkat suku bunga, kemungkinan bank sentral kita ya dan berbagai bank sentral.
Sudah hadir di Good Morning pada pagi hari ini.
Target apa yang ingin di achieve?
Karena sekarang ini kita menggaet berbagai caleg.
Bergantung pada jenis tanah dan iklim habitatnya.
Untuk menjadikan dibebankan kepada pelaku dalam putusan pengadilan.
Kenanya ya dia apa pisau itu ngajol.
Di dunia bicara mengenai krisis pangan.
Nah, inilah yang membuat menurut hemat saya.
Jadi kita dari kecil udah melihat proses ritualnya seperti apa.
Efek jera aturan ini rencananya akan mulai berlaku pada 1 Januari 2020.
Kalau menurut saya, teman-teman.
Nyeri tubuh, perubahan suasana hati, masalah kognitif, dan sesak napas.
Ini cocok sekali sebenarnya jika dimakan dengan kopi.
Jadi tiga ini itu ada di badan pangan nih.
M juga tak menampik bahwa pernah diberi bantuan berupa sembako dan kebutuhan si bayi.
Sebagai bagian daripada evaluasi kebijakan DMO dan DPO itu.
Jukut adalah bahasa Sunda yang memiliki arti rumput.
Asal usulnya kenapa dan bagaimana mungkin bisa diceritakan?
Indonesia nih gak kalah ketinggalan.
Di samping langkah transisi energi terbarukan,
Diawali dengan kedatangan seseorang.
Karena pada saat launching itu harganya kan masih rendah.
Pada saat misalnya mereka masuk rumah sakit untuk opname.
Apakah masker bisa memang mengurangi?
Pada tahun 79 setelah ada Camp David.
Daripada dikenai sanksi, lebih baik kita edukasi.
Kemudian penuntasan jalur sepeda.
Tahun dan denda 1,5 miliar rupiah. Erstika Irawati, Fajar Indrajaya, Banten.
Sebetulnya ini nggak hanya di Indonesia, tapi di mana-mana gitu.
Okay. Okay. Let me adjust it to make it suit your size. One, two.
Cuman maksudnya semakin masif gitu ya.
Lo kan kemarin udah sepakat, tetap pengajian, tapi ustadznya jangan yang mengajarkan sikap eksklusif.
Kelompok lansia di Jawa Tengah yang kita siapkan untuk divaksin itu ada 3 juta.
Tensi panas, tapi mereka masih bisa menahan emosi.
Pemerintah tengah mengkaji rencana kenaikan harga eceran tertinggi minyak goreng kemasan rakyat atau minyak kita.
Pengen bisa fisiknya mau berapa jam.
Saya dilantik menjadi Kepala Badan Pangan Nasional.
Tidak hanya melakukan inovasi pada proses penanaman saja.
Tak hanya itu, ada 48 ribu sekolah dengan jaringan internet yang buruk di penjuru.
Durian jenis ini memiliki kelebihan dibanding yang lainnya.
Terakhir kemarin sih, 2 hari lalu sih.
Apalagi kondisinya seperti ya gitulah, belum masih nggak permanen, masih di bawah triplek itu kayu.
Nah, ini menjadi hal hal yang harus dipertimbangkan oleh pemerintah.
Oh, itu emang gara garanya awalnya kenapa tuh, Sen?
Sampai sembuh pun juga tidak ada perubahan gejala.
Karena masalah kesehatan atau mobilitas.
Dari seorang ulama asal Persia.
Zaman dulu anak-anak muda cita-citanya menjadi pegawai negeri atau menjadi pegawai swasta.
Disebutkan bahwa tujuan pembangunan keolahragaan itu.
Berdoa dan serahkan mimpimu kepada-Nya.
Mudah-mudahan kita bisa segera membahasnya.
Ya, dan tidak terjadi kematian gitu.
Tak terpisahkan dari kesehatan.
Sejauh ini, teman-teman aku sih semuanya yang sudah menikah pasti ingin mempunyai anak.
Nah, baru tuh CLS serius nawarin gue buat gabung ke timnya dia.
Sebenarnya seseorang jika ingin melepaskan semua yang dia bebankan saat melakukan itu.
Dia kan udah dewasa, Pak.
Sehingga yang kontainer bisa terbuang.
Kalau ngecek kan ada beberapa situs buat ngecek ya.
Karena kebetulan yang kami istilahnya anggota itu warteg konvensional, pemilik pribadi.
Kemudian, Kiai akan membacakan kitab kuning yang diterjemahkan ke dalam bahasa Jawa atau Indonesia.
Nah, market conduct ini bagian dari
Terus dia kan salah satu pemain yang angkatan 2020 ini cukup banyak diomongin lah ya dia.
Pfizer ataupun AstraZeneca.
Saya juga lagi belajar lagi ChatGPT, AI robotik. Oh gitu.
Nah, ini kita harus mencari balance-nya.
Artinya Gerindra kalau Bang Sandi keluar.
Maka kita akan perintahkan kepada bank untuk mengganti.
Ini program sehari menjadi ini beratnya kita memang harus nyoba seperti ini ya, apa yang dilakukan.
Porsi. Memilih ayam yang
Tahun lalu itu sudah memulai sebuah.
Dan struktur organisasi di.
Kalau satu kontainer bisa 28 ton. Ya.
Gelap banget, lampu juga tiap hari nggak pernah mati, siang malam nyala terus gitu kan.
Saya juga nggak pernah marah kalau ditanya.
Misalnya bos-bos ya yang punya anggaran barangkali bisa membantu warteg-warteg konvensional dalam pembelian.
Dengan cekatan, guratan sketsa itu dituangkan di atas kertas.
Untuk beras, hari ini saya mau sampaikan ke Mbak Desi bahwa stok kita stok terjelek.
Sesuatu lah terkait dengan pilpres di.
Bahwa keadaan yang dialami oleh Williams memang benar.
Nah, jadi ini yang agak mengkhawatirkan bagi pasar adalah ketika Tiongkok nggak stimulus.
Agar dana pemerintah federal mengalir ke saluran pendanaan.
Ya, banyak yang terkesan dan memuji bagaimana perjuangan Dita Karang.
Karena satu, ya gagal beradaptasi.
Jadi kita ini penegak hukum ini udah menghadapin pergumulan yang begitu besar.
Bahwa pemilu kita selalu lancar gitu ya dan tidak ada konflik yang terlalu berarti.
4.200 gitu ya. Jadi gapnya lumayan. Gapnya kan lumayan.
Kiblat itu yang tentu saja memiliki.
Yang anak-anak sekolah kan, kampus juga kemarin kan ITB udah mulai pada masuk.
Namun nyatanya masih ada sejumlah fasilitas kesehatan dan juga lab yang mematok harga di atas.
Mulai faktor internal seperti genetik, kondisi kesehatan, maupun faktor eksternal.
Sehingga kemudian terjadi beberapa kekurangan data yang saat ini terus secara terus-menerus itu kita minta dari daerah.
Beralasan kalau konsumen mengatakan.
Dan mempercepat juga transformasi digital di Indonesia.
Tetangga sekaligus saudara Y yang juga menjadi korban.
Apa cuman gue doang ya? Lupa gue.
Kerupuk kerap menemani beragam sajian kuliner khas Nusantara.
Dan di Provinsi Jawa Timur pada umumnya.
Pemilihan umum yang bebas, jujur, adil.
Kalau beli unit link ini bukan cuman.
Tersedia pemungutan suara melalui pos di tempat pemungutan suara tertentu di seluruh Australia.
Kepada masyarakat yang kurang mampu di seluruh Indonesia.
Di dalam tim yang terjadi.
Karena kalau sampai saya salah polanya, sampai salah perhitungannya, potensi kecelakaan kerjanya juga nggak main-main ya.
Benar-benar pengalaman hidup yang bakal tidak terlupakan.
Jadi per bulan 30 juta ya.
Tapi nggak apa-apa dia dapet brand ambasador kan.
Dan yang paling bisa dilakukan adalah memasang pewangi atau kamper berbau menyengat di kamar mandi.
Yakin gue pasti tahu kalau orang Cirebon.
Meski kini pemerintah kota dan kabupaten berlomba merevitalisasi trotoar.
Kami mengunjungi rumah milik pasangan inspiratif, Lukman dan Ida, yang berlokasi di Jakarta Timur.
Hingga kini, selain jamaah yang datang,
Nah, untuk informasi lainnya yang terbaru dari cnnindonesia.com.
Sedangkan gue banyak ngelihat temen-temen gue yang seangkatan.
Network nafasnya itu lengkapnya se-Jabodetabek.
Kalau yang strict biasanya sebenarnya dari Sahabat tuh mereka kasih surat gitu loh.
Karena PKB itu didirikan. Gitu pesannya.
Karena kita di dalam tarif kita itu yang probable pun dibayar oleh pemerintah.
Pada tahun 2008 ketika Kalimantan Timur menjadi tuan rumah PON ke-12,
Banyakan di luar daripada di kelas.
Nah, di situ Afrika Selatan sebetulnya ingin menjadikan Namibia itu sebagai provinsi ketujuh.
Dan tamu kita juga nggak kalah istimewa kali ini.
Saya ke Pak Hamid dulu. Pak Hamid.
Nah, kita masuk goreng yang kedua.
Terima kasih banyak Pak Sarjito atas kesempatannya.
Bagi orang yang menolak vaksin.
Dia ketika ada orang ngomong bahwa
Nggak ada yang sebesar Bulog plus RNI.
Atau kepada siapa pun untuk dibahas lebih dulu.
Kalau di beras ada namanya HPP, karena khusus ya, harga pembelian pemerintah yang biasa kita buat.
Calon presiden nomor urut 1 Anies Baswedan mengajak masyarakat untuk memantau penghitungan suara hingga akhir.
ini syutingnya semua di jakarta atau di mana mana ya
Dalam industri pesan antar makanan, ada hal yang disebut multi-apping.
Terus setelah itu kita pakai plastik lagi double.
Teman-teman bareng gitu, ada semuanya tuh kayak di situ dimasukin gitu di sininya gitu.
Ternyata ada kalau udah dirangkum seluruh dunia.
Tapi keseluruhan seru banget. Saya pengen lagi deh kayaknya.
Dengan bendera merah putih yang akan dikibarkan di sebuah tempat di Seoul ini.
Yang saya tahu ya, itu sudah sepakat untuk bukan ustadz itu.
Bergabung langsung melalui sambungan Zoom dari Korea Selatan, Dita Karang, Personal Secret Number.
Diciptakan oleh Forum Ekonomi Dunia, Bank, dan pemerintah. This is wrong.
Ini satu porsi pasti ngenyangin ya.
Tokoh-tokoh Golkar tiba-tiba langsung bermusuhan sama Jokowi.
Gue ngeliat mereka kayak hidupnya enak gitu.
Jadi yang dulu dilakukan itu nggak bisa diterapkan lagi saat sekarang ini.
Daerah Garut. Namun demikian kami juga berkoordinasi dengan wilayah hukum Garut terkait pelaksanaan One Day ini.
Diharapkan bisa merangkul lebih dari 90.000 peserta.
Sehingga data kota juga masuk di sana. Oke, berarti prosentasenya ternyata lumayan tinggi.
Sekarang udah terbantu sama bantuan dari Pak Ganjar, internet udah mulai lancar, udah didukunglah penuh semuanya.
Eka Rima, koresponden CNN Indonesia melaporkan dari Surabaya, Jawa Timur.
Seperti rambu-rambu atau kode pewarnaan di trek.
Artinya ada negara yang melakukan kegiatan tertentu.
Sama debu, sama knalpot ya kan.
Tokoh daripada Masjid Hidayatullah ini didiri.
Yang memang tersimpan di dalam benak diri.
Wah, cantik ya. Jadi kita bisa foto-foto dan menikmati pemandangan dari ketinggian dari halte Tosari.
Semua temen-temen Michelle udah pada tahu yang udah satu sekolah.
So bijak gue gitu kan kali-kali.
Nah, dan ini menjadi keprihatinan kita bersama.
Apa yang bisa berpengaruh dari Tiongkok nih Pak dengan kondisi perekonomian yang mereka masih sangat ambigu?
Kayak white supremacy juga berkembang gitu di negara-negara barat.
Nah, inilah pembekalan yang kita berikan kepada caleg-caleg baru kita ini.
Beras kita kena prank dengan Kementerian Pertanian bahwa produksinya luas ternyata besar ternyata.
Kami dapetin kopi dari Aceh, Jawa, dan berbagai daerah lainnya yang di Indonesia. Gitu.
Misalnya dari honorer-honorer yang sudah ada sekarang ini.
Semakin susah ya karena udaranya polusi. Jadi kalau kita mau olahraga juga agak repot bahkan.
Dalam tradisi Perang Pandan, sabung ayam menjadi salah satu ritual yang tak boleh dilewatkan.
Ini mantan di Root Holding BUMN jadinya.
Kerja keras lahir batin. Sudah ini itu.
Nah, tapi dalam pertemuan itu Pak Prabowo justru menyampaikan ini untuk kebaikan Pak Sandi.
Dan untuk membahas lebih lanjut skema vaksinasi booster di 244 kabupaten kota di Indonesia.
Di Indonesia ada 5 jenis bambu yang digunakan sebagai bahan kerajinan.
Has just started to win a freeze and
Pasca pemidanaan ini seperti apa atau dalam proses pemidanaan ini.
Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017. Jadi kami melaksanakan norma yang berlaku. Jadi.
Satu cabang olahraga aja tuh belum tentu.
Meski begitu, ada sejumlah kelompok rentan yang menjadi sasaran imunisasi COVID-19 gratis.
Sejumlah capaian dan juga catatan menghiasi perjalanannya.
Kita pengen tahu gitu kan. Oh iya. Nah, tapi kali ini sebenarnya kita pengen ngundang orang ini udah lama, Chan. Tapi sempet di podcast sebelah, Chan.
Proses fermentasi dilakukan dengan cara menyiapkan garam dalam patiman.
Dalam turnamen golf yang digelar di lapangan golf Poltak,
Ini kita berarti mengganti namanya, Bu.
Ini juga alat pengukur udara, tapi untuk di luar ruangan.
Tapi ketika kita masuk di dalam kepompong Ramadan.
Environment yang perlu didukung kemudian adalah
Kalau untuk kandidat caleg berbeda dengan kandidat. Oh gitu, pilihan Pak Imin.
Wilayah Sumberwuluh ini sejak pagi sampai siang ini sudah banyak sekali berdatangan bantuan sehingga sedikit ramai sekali.
Untuk menyediakan 30.000 rumah sewa baru.
Tetapi juga pada proses penyelenggaraan pemilunya.
Dan struktur daerah yang cukup rawan longsor.
Jadi ada pemeriksaan PCR yang konvensional atau kita sebut.
Terus kedua juga saya melihat bahwa sekarang ini Muhammadiyah kan sebagai organisasi.
Nanti memang itu ada konsorsium gitu ya.
Katanya kasihan sama korbannya juga.
Sustainability itu tidak berarti bahwa tidak ada perubahan.
Yang dinilai akan berpengaruh pada putusan hukuman terdakwa.
Termasuk Yerusalem Timur pada waktu yang dicaplok itu ya.
Ibu dari keluarga tuh mungkin terutama dari orang tua gitu.
Kalau hubungannya nggak baik ya bakalan hancur gitu loh.
Memang mereka tahu saya nggak mengikuti alur jalan hidup yang konvensional gitu.
Dari Januari itu, Januari 2024 itu kan realisasi.
Memang Malaysia sedang turun-turunnya juga gitu.
Nah, kalau pengembangnya juga diajak ketemu susah.
Kemudian selanjutnya di Portugal, New Zealand.
Kayaknya biar dibawa bapaknya aja ya. Saya aja yang bawa ya.
Dan disampaikan oleh Ricky Kusumo.
Karena karakter itu juga bukan berarti merugikan. Benar. Itu
Namun hal ini tidak menyurutkan semangat mereka untuk tetap memotret.
Mungkin orang belum bisa memikirkan plus minusnya, jadi waktu yang tepat.
Ngaji pasaran dilakukan hanya pada Ramadan.
Kalau naik lagi dan jadi bintang alhamdulillah dong Pak.
Yang pertama ya, saya tidak berhipotesa lagi.
Tapi Pak Amin memutuskan untuk melanjutkan perjuangan.
Bagaimana kalau kita pindah ke dalam ruangan? Tapi ngomong-ngomong, jangan-jangan di ruangan kita juga nggak terlalu sehat.
Akan nunggu-nunggu proses hukum sampai inkrah.
Tapi kalau ada yang jantung jangan terlalu cepat.
Dr. Huw Edwards memperkenalkan topik itu di buletin berita utama BBC.
Selain belajar budidaya anggur, pengunjung juga bisa memetik sendiri anggur yang akan dibeli dan mencicipinya sepuasnya.
Yang sekarang menjadi Undang-Undang Nomor 7 2023, ketika nanti ada putusan Mahkamah Konstitusi.
Nah, kalau misalnya kita anatomi.
Dan jangan sampai ada masalah.
Setelah eksis di Korea, croffle kini mulai naik daun di Indonesia.
Tapi hanya berupa tata batu.
Nggak bisa menyampaikan yang
Karena juga di wilayah Malang itu juga mengalami dampak.
Cuman yang selama ini aman-aman aja sih. Bisa lah ngakalin absen.
Ini satu ideologi yang umum banget seluruh dunia sebenarnya.
Di samping persoalan produksi, kita akan menghadapi persoalan persoalan lain di kemudian hari.
Selektifnya terhadap properti-properti yang memang harganya menarik.
Nah, ini ada sensornya ya.
Sebelum ada Badan Pangan, nomor 24 tahun 2020.
Misalnya gitu kan, petani dari Medan gitu kan, atau dari Lombok dan sebagainya.
Misalnya kewenangan untuk menyusun kabinet.
Iya. Penganiayaan berbuah manis.
Bahwa infrastruktur yang terjang lahar ya pasti harus.
Dan sayangnya sampai kita ada solusi di luar ruangan.
Kalau dilihat dari zaman kunonya kan.
Oleh karenanya, momentum ini harusnya menyadarkan pemerintah.
Memasak bukan hanya dilakukan oleh para perempuan.
Tapi penggunaannya hampir misalnya lebih dari 20.000 watt.
Siapkah Faskes rumah sakit menerima sanksinya?
RP, ulangi, ulang RP yang kita tangkap di Malang.
Kalau FYI ini Mas Timo ini adalah orang di balik suksesnya film Rumah Dara, Deadshot, The Night Come From Us yang ada di Netflix ya.
Nah, banyak juga sebenarnya di DPR ini kan sedang digodok juga.
Ada beberapa di sana yang terjebak di pemukiman mereka?
Dan langsung bisa lewat di pintu masuk setiap halte bus Transjakarta.
Wakil ketua, terus apa namanya.
Kita kan tidak hanya mendapatkan pangan hanya dari Indonesia.
Langsung aja ke akun YouTube CNN Indonesia.
Ada yang memang ada kebutuhan serius.
Nah, sehingga apa pun itu ya.
Dasar yang sudah dibangun.
Potensi untuk kemudian tereskalasi tentu masih sangat terbuka ya.
Udah datang di Dapur Kata Data untuk episode kali ini.
Maka yang berhak adalah sebagai ibu kandungnya.
Ya, saya mengenal Dita belum lama.
Atau DPRD, jelas Pak Heru Budi.
Jadi ketika anak-anak ini kita latih skill, keseimbangan, ya, dan fokus, otak mereka akan terus berkembang, mengikuti apa yang mereka pelajari sekarang.
Demikian pula dengan tanggapan mahasiswa penerima KIP kuliah lainnya.
Artinya koin ini bisa berdiri dengan stabil karena jalurnya memang lurus sehingga minim guncangan.
Jangan sampai kita scroll medsos.
Ini ngomongin karir basket lu kan sebenarnya udah diceritain juga di Ko Deddy ya.
Serta menghilangkan kadar air yang ujungnya membuat beduk lebih awet.
Mudah-mudahan ini juga sama-sama kita ikan mutunya seperti itu.
Ini kan memang dibuatnya kan awalnya memang dari
Ini salah satu dari konsekuensi dan resikonya.
Oke, baik Bu Nadia terakhir menjawab pertanyaan utama dalam dialog ini.
Karena memasukin kue dalam buah, terus kuenya tersebut akan kita kirim ke customer, artinya akan ada waktu.
Ya, itu sebagai sanksi moral.
Supaya petugas yang in charge selalu aware in action.
Selama beberapa minggu yang lalu.
Atau dia dalam bekerja dari pagi sampai siang.
Dengan menimbang seperti apa Bu Mega bersikap.
Imunisasi ya, imunisasi dari.
Perubahan besar hanya dapat terjadi jika orang ini mendiskusikannya secara terbuka.
Yakni bisa melintas di jalan aspal dengan peruntukan dominan di lingkungan jalan off-road seperti tanah dan jalan berpasir.
Akan diperkirakan masih akan terus berlangsung hingga Kamis atau Jumat mendatang.
Dibutuhkan modal yang cukup besar untuk menjalankan usaha bentor. Jika menggunakan sepeda motor baru,
Pihak Kemlu sudah bisa paham dan.
Mengenai itu yang kemudian dicermati dan juga dilaporkan kepada Dewan Kehormatan Penyelenggara Pemilu.
Punya dugaan dugaan terhadap Nasdem.
Terus kayak waktu itu begitu ada tahu itu, sumpah aku langsung ngomong sama timku, bodo amat, nggak mau tahu gimana pun caranya kita harus dapet tiketnya.
Dan kebanggaan, tambahan kebanggaan.
Lebih bisa 4 kali lipat dari misalnya eksploitasi ataupun fisik.
Jadi apakah, maksud saya, jadi ini akan menguntungkan atau tidak?
Ah, enggak, kan itu the most complete traditional orchestra in the world, saya bilang. Bandingkan dengan Cina, India, Korea, Cina, Jepang, kita ini 40 orang bisa main.
Di 220 sampai
Tetapi apa sebenarnya disinformasi ini?
Ini orang kok dari Bali tapi mukanya kagak ada Bali Balinya gitu ya.
Soalnya gue penasaran tadi gue pas riset ya, lu pergi ke Amerika.
Saya sendiri merasa, oh, keadilan untuk orang asli Australia itu sangat penting.
Setelah alas selesai dibuat, bale ini belum dapat langsung dijual.
Jadi kalau saya jadi ketua umum satu partai misalnya.
Dan saya melihat bahwa penerimaan para kiai.
Banyak effort ya Pak yang sudah diupayakan oleh pemerintah.
Dan kita juga tadi parkirnya kita perluas lagi.
Yang ketiga memang radikal bebas, racun.
Bulan Juli ini ada sebuah festival kesenian tahunan di Bali, yakni Pesta Kesenian Bali.
Ya, tantrum biasa dikenal sebagai kondisi emosi pada anak-anak yang ditunjukkan dengan
Ada menteri yang terlibat juga itu.
Semacam perspektif makro tentang keolahragaan.
Akhirnya nggak dirujak netizen.
Lalu berubah kembali usulannya menjadi 10 sampai 16 Oktober 2021.
Kamu mesti lihat dulu opportunity-nya apa aja.
Artinya kalau tadi kita bicara tentang konsekuensi kesehatan jangka panjang, penyakit-penyakit itu kan tentu juga mengurangi kualitas hidup, angka kesakitan yang tinggi.
Dan mereka mengeluh seperti itu, Amel, bahwa mereka belum mendapatkan STRP karena ada kesulitan atau kendala saat mereka melakukan pendaftaran melalui situs resmi tersebut.
Pengaduan konsumen itu yang tadi saya bilang kan.
Karena kalau kebutuhan 20 juta ton ya.
Komisi 2 DPR menggelar rapat bersama Kementerian Dalam Negeri dan KPU RI.
Tentunya ada berbagai macam laporan yang saya dapatkan, itu kita cecar terus.
Ya aku tahu sih maksudnya mereka mau jagain gitu.
Jadi kalau original ini full kelapa atau santan ya.
Simbol roh yang meninggal dan menuntunnya dengan seutas tali.
Karena kalau negara-negara tadi sudah menurunkan.
Sebenarnya ada undang-undang konsumer ya yang
Pameran semacam ini membuat adanya interaksi antara industri teknologi tinggi asing.
Seperti ritual yang lain, pelarungan juga diawali dengan doa bersama.
Anaknya dititipkan di lembaga pendidikan atau pengajian, itu mereka percaya 100%.
Saya kan melihat Pak Presiden itu kan adalah kader PDIP ya.
Kalau gitu yuk kita telusuri terus ya, ada apa sih?
Dropnya cukup drastis, disebabkan oleh karena transaksi penjualan para pembeli ini sangat sangat berhati-hati untuk membayar.
Karena ada komponen dari bahan baku lokal Indonesia.
Untuk tidak menggunakan rumah sakit sebagai tameng.
Pengalaman pertama adalah di final Piala Asia 2024 kemarin.
Happy. Stres itu dalam arti gini loh, stres itu semua orang pasti stres.
Ya akhirnya mereka mau nggak mau dukung juga. Eh.
Kasus kematian itu masih antara 1 sampai dengan 5 kasus kematian per hari.
Mas Anies punya sejarah.
Selalu keinget itu pada janji sama diri sendiri.
Ya, nunggunya lama, macet gitu sih, panas.
Yang mereka juga sebagai konselor.
Di daerah Karet ini dulu kita hidup rukun.
Lalu mentaati tanah air ini gitu sebagai kita sepakat sama-sama tinggal di sini gitu.
Untuk kemudian membentuk teman-teman ini untuk menjadi politikus.
Ucuk-ucuk itu datang. Ucuk-ucuk tuh tiba-tiba.
Ya kalau disuruh punya anak ya harus punya anak.
NU kan terkenal toleran kepada yang non muslim gitu ya.
Tadi Anda sudah menyebut cost-nya ini naik dan harganya ini tentu naik juga.
Saat ini juga sudah dilakukan PON Papua. Kalau berkaca dari acara-acara besar tersebut,
Iwan Hermawan, Dwi Ari, Jakarta.
Saya tidak melihat indikasi Pak Surya sedang melemah.
Ternyata kerugiannya bisa sampai itu juga gitu ya.
Yang ramah lingkungan dan terjangkau.
Tapi ini khusus untuk seminar-seminar ya.
Aparat penegak hukumnya, pemerintah lokalnya, bahkan dalam kasus Tangsel ya diwakili oleh ketua RT.
Itu dibangun jauh sebelum COVID-19 merebak.
Kota Bandung untuk satu bulan ya.
Ada dari Kementerian PPA itu.
Tapi rencana apa? Tahun depan pengen basket terus sampai nanti habis lulus kuliah atau mungkin main IBL kah atau enggak? Ada rencana pengen ke sana?
Masalah cukup 4 dan 5 hari itu
Juga ketersediaan pangan ini semakin lama semakin meningkat.
Itu, saya kira hal yang lumrah. Jadi.
Ya kan kalau ini kan terikat.
Lu harus bisa menopang misal pemain utama buat itu.
Kontainer itu kita dapat di depo-depo yang telah tersedia di daerah Cakung Cilincing biasanya.
Muhammad Yusuf ini adalah seorang saudagar atau pedagang yang ada di daerah Karet.
Sementara ini pihak sekolah menyerahkan sepenuhnya karena pihak Pemda Kota Depok juga bekerja sama dengan pihak kepolisian.
Tadi udah takut aja tuh Abu.
Dan nantinya akan terus dilanjutkan untuk bisa kembali ke tanah air.
Masalahnya anaknya satu, terus saya sudah kebiasaan di sini.
Gue latihan di situ juga sama anak-anak, sama temen-temen kan masih apa?
Ya, kalau yang namanya usul pendapat apa dari fraksi atau poksi di komisi.
Emang sekolah lu yang ini, yang cis cis ini, apa basketnya oke gak sebenarnya?
Ini pertanyaan saya dan pertanyaan saya teman-teman saya.
Ini juga menurut saya catatan ya.
Oh, kalau di agama kami seperti ini.
Kulit sapi yang telah dipotong-potong lalu dijemur di bawah sinar matahari.
Itu emang bapak lu segitu apa proudnya kali ya.
Tapi bahkan isinya itu mengandung kekerasan seksual yang harusnya tidak layak ditonton oleh anak-anak tersebut.
Anda bersama SBS Bahasa Indonesia.
Tapi ini carbon footprintnya katanya lebih tinggi di situ.
Yang kecil itu 50 cm ya satu hari selesai mentah. Tapi kalau
Kapan kita harus import dan ini.
Iya, Ya, gue jiwa jurnalis gue kan keluar Chan langsung kan. Tahu.
Kemudian tiba-tiba pisah jalan gitu aja.
Karena gelontoran dana kampanye sendiri yang masuk ke masyarakat mendorong biasanya consumption lebih tinggi gitu ya.
Mudah-mudahan beberapa juga akan.
Kira-kira empat pemain ini bisa juga mengikuti jejak Jay Idzes bermain di Serie B.
Ini terlihat semenjak Januari 2000.
Istimewanya, salah satu dari keempat pilar ini.
Dan ini dilakukan tiap hari?
Iya, menurut saya gonjang ganjing terkait dengan tenaga honorer ini sudah ada jawabannya.
Jadi ini adalah capaian PKB yang tertinggi sepanjang sejarahnya.
Ya, jadi masyarakat nggak perlu panik.
Apa yang kita bisa lakukan untuk mendorong.
Kemudian penugasan Perum Bulog dari Menteri BUMN, dari Pak Erick.
Dan tidak terlalu perlu. Tidak perlu.
Warga Koperasi SF Pujon jadi peduli. Gantian ya, Pak? Iya, paling nggak kayak.
Hingga seminggu sebelum Lebaran.
Harus cepat dan sudah kita kerjakan itu.
Ada lagi nih tradisi yang dilakukan umat Hindu di Bali, melukat.
Penglukatan di pura.
Tujuannya ya cuma satu, pengen push kita sebagai pemain gitu.
Kalau semua nganggap lebih longgar, lebih longgar.
Kalau mau ambil yang gampang P3 mungkin.
Sehingga saya bisa memiliki ruang bawah tanah yang cukup lebar dan dalam.
cuma nelfon ke satu ratus lima puluh tujuh atau wa ke delapan puluh satu satu ratus lima puluh tujuh satu ratus lima puluh tujuh satu ratus lima puluh tujuh
Ini kedua aspek administrasi, sehingga proses pendaftaran sesuai dengan aturan yang berlaku dan berjalan dengan baik.
Media tanam air atau hidroponik menjadi sistem penanaman yang ia pilih.
Kalau sewa menyewa kantor namanya tenants market.
Waduh. Iya. 4 tahun itu.
Ya, ini kan banyak sekali sekarang macam-macam olahraga.
Praraga itu adalah simbol dari yang meninggal.
Mungkin sembunyi-sembunyi dan tidak diketahui orang.
Masih mendengarkan Abbas Talk Season 3. Masih bersama gue Vincent Manahem dan Abu Christian.
Dan kalau ada sosialisasi juga harus dihadiri oleh.
Nah, di situlah sebenarnya kita melihat bahwa kondisi status saat ini ya.
Nah, di studio situ banyak audisi-audisi yang dilaksanakan.
Dari segi rasa, kerasa banget nih rempah-rempah pucungnya. Ada gurihnya dan ada juga nih rasa
Kedelai diperam di dalam ruangan sampai tumbuh jamur.
Maksudnya kurang bisa kenal orang baru juga.
Kita juga pengen kayak film tentang kehidupan di kota.
Di 2024 ini kita memiliki separuh dari kepala daerah.
Dari Direktorat Pajak juga memberikan suatu program di mana nantinya atau sudah berjalan.
Paslon 3 Ganjar Mahfud belum unggul ataupun belum menang di satupun provinsi ya.
Terima kasih banyak Pak Erick Thohir sudah bersama CNN Indonesia.
Tapi belum tentu juga ya.
Kesulitan masalah transport, ini kan Bapak ini tadi kan lewat laut.
Jadi sebenarnya yang membedakan bangunan-bangunan rumah di Tenganan Pegringsingan dengan daerah lainnya seperti apa Pak bedanya?
Ketika bertemu dengan orang yang berbeda, mereka tahu batas tapi juga tidak menolak gitu.
Lalu saya tanya, kenapa Pak kok hanya 50 sekian persen?
Dengan mekanisme B2B atau business to business.
Tapi cirinya ya itu aja.
Tapi menu yang ada sekarang ini yang paling menu-menu yang memang udah legend.
Mengedukasi sehingga kekerasan seksual di tingkat pedesaan itu bisa dieliminasi.
Kita yang ketahui sepenuhnya.
Senilai 10 miliar dolar dari pemerintah federal.
Keluarlah itu untuk ceasefire ya untuk itu.
Dan kita ngomongin gimana kafe-kafe di Indonesia ini terinspirasi dari kafe-kafe yang ada di Korea ya.
Telah membagikan lebih dari 1 juta set top box.
Tapi yang lebih utama juga itu di situ.
Karena memang ini masyarakat juga sudah banyak yang mengeluh, mengkritik, harus melakukan sesuatu.
Udah gitu gak apa-apa lagi. Eh, Cen.
Sejumlah produsen pun berusaha mengurangi aroma khas jengkol.
Dan seperti apa prosedurnya nanti untuk lebih jelasnya saya akan berbincang dengan Kepala Dinas Pendudukan dan Catatan Sipil.
Kunci agar tetap seimbang, dagu Anda tetap menghadap ke atas.
Dia dibuat dari terigu, kemudian campuran parutan kelapa dan gula merah.
Ataupun tidak. Kalau udah menikah nanti udah punya anak satu, kok belum, kok baru satu? Nggak akan.
Literasi masyarakat meningkat, tetapi mediumnya yang bergeser.
Lesi otak bisa mengakibatkan kematian jika sudah masuk stadium parah.
48. Terus turun ke Koko, terus turun lagi ke Koko, terus saya ketiganya.
Sehingga ini akan juga oksigenasi kota lebih baik.
Iya, dan tidak takut gitu terhadap perbedaan gitu.
Oleh karena itu ya kita tetap sepakat bahwa kita akan menggunakan tarif itu.
Tetapi ini PP-nya belum ada.
Yang mereka nggak berprofesi sebagai pemain basket.
Sausnya juga ada beragam nih yang bisa dicoba.
Ya, gangguan gitu ya.
Jadi apakah ini memang kurang komunikasinya atau sosialisasinya atau debat?
Selain kerontokan rambut dan iritasi, penggunaan dalam jangka panjang juga dapat menyebabkan kanker kulit.
Dan waktu Desember ini sudah dekat, Mbak.
Nah, tinggal kita mau menentukan buffer stoknya berapa untuk berapa lama.
Ini dari situ sampai sekarang itu masih panen itu juga masih bagus ya.
Saya nggak mau nih punya anak.
Di ibu kota sejak Januari hingga Juni 2020.
Saya tahun-tahunnya nggak tahu lah gitu ya, nggak hafal.
Pantauan harga untuk beras IR64 di Rp10.800.
Pada saat menyampaikan surat ada kisi-kisi nggak?
Kita ingin meminta bahwa negara-negara yang hadir di COP termasuk Indonesia berhentilah.
Moral pressure dari berbagai negara di kawasan dunia ini.
Bedanya cuma di jenis potongannya.
Tapi itu adalah tantangan lah bagi kami agar kita bisa atau survive.
Yang kemudian dikelola sebagai Geopark Gunung Sewu.
Gimana sih attitude kita kalau di lapangan.
Meski masih canggung, mereka bermain bola.
Dan sudah pernah ada penelitian seperti ini di Indonesia yang saya lihat terakhirnya tahun 2012.
Darsono sudah bergabung dan memberikan pendapatnya dan perspektifnya pagi ini di CNN Indonesia.
Demikianlah tadi sebuah laporan tentang iPhone 12 yang dikatakan memiliki radiasi tinggi.
Jadi, apa saja standar-standar ini?
Nah, oleh karena itu pemerintah mengambil kebijakan untuk dua jenis vaksin yang di awal kita gunakan, yaitu Sinovac dan AstraZeneca.
Menyambut perhelatan Piala Dunia U17 di Stadion Gelora Bung Tomo GBT pada 10 November mendatang.
Konten-konten yang mengandung pornografi, kecabulan, dan kekerasan seksual.
Certainly, long COVID is still a very good reason.
Jadinya ngobrolnya terlalu asik ini.
Anggaran dan juga bagaimana nanti secara teknikal.
Jadi kalau ekspat mengatakan memang ada peningkatan dalam kasus kekerasan ini.
Tapi kalau buat cewek belum bisa sih.
Emang gak ada kepengenan buat pindah gitu, Kak?
Seiring kemajuan teknologi pendengar,
Pilihan kedua bisa diakses melalui Tarakan, Kalimantan Utara, langsung ke Pulau Derawan dengan perjalanan laut sekitar 3 jam.
Yang digunakan untuk membangun masjid ini.
Panen itu sebenarnya ada panen rendeng.
Bu Nina, jadi sebenarnya Bu Nina tuh kenapa sih memilih konsep rumah kontainer? Ya.
Selalu ada nilai positifnya di balik itu semua ya.
Dan kami juga sudah lakukan uji publik.
Mungkin 90% bebannya ada di perempuan gitu loh.
Bubur sih. Kalau skip sarapan ya lemes, gak fokus kerja.
Bak sebuah bahu untuk bersandar.
Akan diberlakukan tiga akses pintu masuk.
Sampah-sampah rumah tangga pun bermunculan ke permukaan.
Karena Sandi misalnya sebelumnya tidak pamit, tidak kulonuwun dan seterusnya.
Kemudian kembangkan. Targetnya apa? Targetnya.
Maksudnya mereka berpenghasilan, ya kan?

Kalau kita bicara pasar umpama.
Karena kan ada resiko tidak terpakai, kemudian harus terbuang.
Berarti itu Priscilla Karen lama juga kuliah.
Soalnya kemarin ya si Bonville ngomong emang yang kayak si angkatannya dia tuh kayak si Fernando Manansang.
Kemudian juga pelaku-pelaku situasional juga mudah mendapatkan anak-anak melalui platform media sosial.
Hanya dalam waktu kurang dari 1 jam, ketinggian air sudah mencapai 1 meter.
Sebenarnya nggak pernah nyangka bisa dikasih kesempatan untuk ketemu sama beliau gitu.
Seiring dengan berkembangnya waktu, kini sudah ada sekitar 60 pondokan di Buntet Pesantren dengan jumlah santri mencapai
Dengan jumlah step atau langkah yang diambilnya.
Kita ada 164.917.
Nah, ini agak menarik juga nih.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Jadi kita mesti ngerti nih, setiap bulan potensi panen di daerah mana berapa banyak.
Bukan sering banget, kayaknya tinggal ngesot kan.
Kalau beli sendiri pernah durinya bikin luka?
Saya nggak menyangka loh, ternyata makan kue dengan potongan buah segar seperti ini.
Jadi pilih nasi campur daerah mana?
Agar mudah dan praktis, kini sudah tersedia kopi dalam bentuk gel.
Tapi intinya kami rumah sakit dan laboratorium sangat apresiasi.
Sepanjang terbukti bahwa nasabah ini.
State and territory government in this country and the.
Among our allies, which is sometimes the hardest conversations to have. And Australia.
Tahun lalu menunjukkan data bahwa tingkat
Tapi kalau aku pribadi nggak sih, kayak udah main-main aja gitu. Ini.
Nah, ini juga mungkin yang harus kadang-kadang dipahami ya.
Itu waktu itu ada Kak Yuni, ada Ci Debbie, Natasha Debbie itu. Ya.
Malah keliling-keliling keluar kota segala macam gitu. Kan
Oh, jadi baru pertama kali menggunakan jasa transportasi dari pengelola bus Putra Fajar ini ya?
Ya saya nggak mau banyak cerita soal itu.
Wah, benar-benar luar biasa.
Enggak, kan Abu motor di pinggir kan ngeliatin Daniel.
Kalau 55 kayaknya lu kayaknya agak setengah-setengah ya sial mainnya.
Nah, pas masuk, ya beneran ternyata gampang masuk, susah lulus.
Pengamat pemasaran Yuswohady menilai buku tidak lagi menjadi alat utama dalam mencari pengetahuan.
Artinya kita sendiri sekarang tuh close minded gitu.
Tentang bagaimana menggunakan teknologi itu dengan baik.
Undang-undang ini mengatur bagaimana kewenangan dan juga perubahan yang terjadi dalam sistem pemerintahan dari Provinsi Jakarta.
Di satu sisi lain kalau kita bicara mengenai stok minyak sawit dunia ini juga menurun.
Selain itu, DKPP menyatakan.
Tapi ciri khas stroberi itu nggak akan hilang dalam makanan.
Kapasitas pengunjung pada libur Lebaran kali ini dibatasi hanya 8.000 pengunjung dalam satu waktu.
Nah, hal hal ini yang sebenarnya kita harapkan di.
Jadi ini yang kemudian menjadi problem.
Gerindranya sendiri, ya itu kan kita sudah sampaikan.
Itu kan semua tindakan operasinya kalau dia COVID itu kan ditanggung oleh pemerintah.
Baru masukkan ke dalam panci yang
Seorang artis, Nappy Denham, adalah pemilik tradisional Girramay.
Beban mental gimana kita bisa menyelamatkan pasien itu, bisa membantu pasien itu, untuk membantu mereka.
Oh, selalu ada harapan. Kita boleh kehilangan apa pun kecuali harapan.
Yang pertama, bagaimana pemerintah daerah nanti akan melihat ini agar bisa merubah infrastruktur fasilitas pejalan kakinya.
Mulai dari meracik adonan tepung dan ikan, menggoreng hingga tersaji di meja makan Anda.
Artinya pintu masuk pintu masuk termasuk di darat tadi juga harus diperkuat seperti itu.
Karena jumlahnya ini bisa dari jumlah yang tersedia.
Nah, mungkin bisa kali ya supaya dikembangin lagi.
Untuk mengambil pelajaran dari sejarah.
Siapa pun yang lemah ini, gitu, apakah Muslim, apakah Hindu, apakah Buddha gitu, apakah mereka yang kemudian harus mengalah supaya damai.
Habis ini PR berikutnya adalah.
Tapi dengan endurance yang terus menerus selama 30 menit tadi gitu.
Tetapi lahar ini akan terus menerus, masih prosesnya masih lama.
Semua ditata dari mulai jalan sampai sanitasi, bahkan sampai aliran airnya pun kita arahkan.
Wah, semuanya serba menarik kan gitu.
Iya, Pemda, Pemkot dan juga pemerintah kabupaten gitu untuk mereka membuat kajian yang namanya mana skala prioritas untuk membangun trotoar.
Yang jelas masalahnya itu kan masalah nggak panen, Mas.
Bantuan-bantuan dari negara.
Harus membangun satu komunikasi seandap asar mungkin.

Selama sekitar 7 bulan, ia jarang bertemu keluarga.
Mas Cacing ya kan, juara kan. Yep.
Ke belakang bahwa sekitar tanggal 6.
Orang ke lapangan berolahraga.
Jadi yang berkembang di publik dan netizen nih.
Dan apakah dari kejadian-kejadian.
Untuk opname misalnya apakah dia positif atau negatif.
Persentase untuk partisipasi olahraga.
Kue yang menjadi isian buah-buah melonnya adalah sponge cake dengan rasa vanila.
Jangan lupa Anda juga dapat menyaksikan acara ini di cnnindonesia.com dan juga di YouTube Insight with Desi Anwar.
Tradisi ini biasa dilakukan 24 jam.
Kali ini, Anjas mengajak saya membuat senjata dari daun pandan.
Yakni wulung, apus, peting, petung, dan bambu kuning.
Kalau terjadi gejolak di pasar.
Dia punya rumah yang disewakan, terus kemudian dia menyampaikan begini.
Pokoknya tetap waspada. Tetap waspada.
Jadi pasti kalau misalnya orang Indonesia, bener kan? Karena di Indonesia ini kan bukan, belum lah, bukan aku nggak bilang bukan, belum jadi negara basket.
Adapun wilayah Provinsi Papua Tengah meliputi Kabupaten Nabire, Puncak Jaya, Paniai, Mimika, Puncak, Dogiai, Intan Jaya, dan Deiyai.
Memberikan pendampingan terhadap orang tua ketika menemukan anaknya mulai berketagihan ya.
Sementara juga kalau yang mRNA itu homologus itu hanya 69 sampai 90%.
Malam semakin larut, tapi masih ada satu lagi halte yang akan saya kunjungi, yaitu halte CSW ASEAN.
Dan kadang-kadang pertarungan yang harus dihadapi itu yang tidak seimbang.
Ya, terkait dengan hal tersebut, sebaiknya kita tunggu kesimpulan rapat di Komisi 2 pada sore hari ini.
Dengan meningkatnya biaya hidup di seluruh Australia, semakin banyak orang yang menyadari hal tersebut ketika mereka mendaftar menjadi pengemudi pengiriman Uber Eats atau pengemudi untuk layanan lain seperti Menulog atau DoorDash.
Depan tausiah ibu-ibu, nenek-nenek. Oke, pernah, pernah, pernah. Pernah. Pernah. Soalnya panitia bilang itu. Terus yang terjadi
Bisa ada letupan-letupan, itu namanya erupsi sekunder atau letusan sekunder.
Backgroundnya adalah jantung ibu kota DKI Jakarta.
Dan titik nolnya kota Tangerang itu di sini.
Termasuk promotor musik di Indonesia akibat COVID-19 ini selama 1,5 tahun.
Jadi ini disadari oleh setiap orang yang ada di kerajaan, yang ada di parlemen dan seterusnya.
Oh iya. Eh, kalau si Sita di mana sih? Cen kemarin Cen ya kita ngobrol ya?
Pak, ada suratnya Pak, ini Pak. Ya udah kamu pegang aja dulu, katanya begitu.
dan cari apa apa yang lain yang bisa anda temukan dengan kata kata baru
Jero itu bagi orang Bali itu adalah sebagai penghormatan.
Satu. Kami keluarga besar dan itulah yang kita wujudkan dalam menyambut raya. Iya, dan tetap dipertahankan sampai sekarang.
Dan bagi saya inilah yang harus saya lakukan.
Karena udah pasti si developer itu memperhitungkan dengan matang.
Pak Prabowo aja bisa digeser dulu kan. Oh iya.
Membedakan informasi yang benar dan yang salah ini menjadi semakin menantang.
Minyak goreng curah ini nantinya.
Tentu ini perlu menjadi perhatian kita semua.
Sementara kan sekarang PAN di gerbongnya Pak Prabowo.
Wah, ini balkoninya unik banget, Bu Nina.
Cuma maksimum hanya 50 juta.
Oke, kita sepakat bahwa kita akan buat satu movement baru, yaitu namanya Koalisi Pejalan Kaki.
Sani B. Hermawan, psikolog anak dan keluarga menyebut,
Kalau memang belum tercatat di dalam aplikasi Peduli Lindungi.
Baru dituang ke minyak panas yang bawahnya api.
Jadi kita nunggu keputusan Presiden terlebih dahulu, ya, baru setelah itu kita lakukan pergantian nomenklatur di KTP itu dari daerah khusus ibu kota menjadi daerah khusus Jakarta.
Pagi, Kadek Anjasmara bangun dan bersiap pulang ke rumah.
Kan bedanya dengan include ya.
Ada yang pakai singa, itu ada yang pakai ikan. Gitu.
Ada beberapa sih, kayak waktu itu kita bikin buat anniversary-nya IU.
Sekuat tenaga mempertahankan ketahanan pangannya.
Dan memang akhir-akhir ini ya kualitas udara kita khususnya di Jabodetabek itu semakin parah, sangat-sangat terasa ya bagi kesehatan kita.
Sebab salahnya kelihatannya sampai hari ini.
Mungkin jauh lebih besar barangkali ya.
Bukan karena secara fisik nggak mampu, no.
Lalu mereka tidak memberikan distribusi sesuai dengan permintaan.
Dari kecil ditanamkan kita cinta Al-Quran, ngaji gitu kan.
Pula Tatiananya harus kayak dibasahin sampai total, terus begitu dilumurin darah. Ya challenge lah waktu itu. Kebanyakan.
Dok, ini banyak sekali sepertinya manfaatnya ya kalau kita berjalan kaki.
Apalagi yang sangat rentan ya untuk menjaga dirinya.
Keputusan wasit Nasrullah Kabirov menuai protes karena dianggap menguntungkan Qatar.
Dan diperbolehkan untuk menggunakan layanan bus Transjakarta.
Sabuk pengaman sudah terpasang dengan baik, saatnya untuk meluncur.
Merah melambangkan kebebasan dan keberanian.
Nah, harus kita akui memang sebenarnya Indonesia itu melalui beberapa periode pemilu dan terbukti.
Sekarang ada yang namanya pidana.
Karena kalau si bambunya ini nggak bener-bener kering.
Karena durinya ini loh tajam sekali.
Anda bersama SBS Bahasa Indonesia. Nah, berikutnya rupanya tamu kami yang berikutnya juga sudah.
Dan kita panen biasanya berapa? Dua kali setahun?
Semuanya itu bisa membuat kita safe ya.
Pasti. Kita tunggu pokoknya ya.
Ya, discuss, Bambang. Maksudnya nggak oke tuh nggak oke di langsung singkat cerita.
Main basket, SMP ya kan.
Warga berharap kapal vaksinasi apung juga hadir.
Salah satu perubahan yang akan dilakukan adalah perubahan kartu tanda penduduk.
Dan selalu melihat bahwa pihak lain punya agenda untuk yang mengancam kita.
Karena jalan kaki itu sangat sangat sehat.
Ini bukan cuma harmoni di masyarakat.
Pak, kenapa warga di sini biasa begini, gotong royong begini?
Semua dari bulu ini semua dibentuk semua. Iya.
Gus Dur itu kan kalau nulis kalimatnya panjang-panjang.
Itu ya, saya ke pasar daerah Taman Sari, kagetkan, naiknya hampir 100%.
Gak cuma saya, pengunjung yang lain pun ingin mencoba lagi nih.
Di tanah air, beduk identik sebagai alat penanda waktu sholat dan biasa digunakan untuk mengiringi takbir di malam Lebaran atau Idul Fitri.
Tapi jika terjadi prostitusi anak, maka destinasi wisata kita itu seolah-olah membiarkan dan tidak melakukan upaya-upaya misalnya pelaporan kepada polisi.
Apakah tidak diakui sebagai
Ada yang membuat heboh lantaran ditemukan di toilet sebuah rumah makan.
Dan juga ketika ini ditentukan berbayar, masyarakat juga menerima gitu.
Apa pesan Dita untuk anak anak muda sekarang yang melihat atau menonton malam hari ini?
The packaging we have now was at the request of the Kopassus. Oh, The Kopassus asked exactly for this formation, so it fits within their sleeve.
Ternyata perjalanan Mehdi Riza tidak selalu mulus.
Karena kan sekarang seperti kita ketahui trafficking, human trafficking termasuk child trafficking.
Kemudian termasuk sampai tinggi airnya berapa.
Seperti kayak sama Wayan Pica, Pak Ketut Menda. Jadi salah satu.
Khususnya para petani yang memiliki tadi lahan lahan yang kecil istilahnya.
Ke pura, di samping mereka untuk sembahyang juga sebagai proses pengenalan wilayah dan pengenalan hutan secara dini kepada masyarakat kami.
Langkah apa yang akan diambil kan begitu.
Ini beda ideologi atau
Cuma kalau di sini, kalau yang saya tangkap itu ya, kalau perang pandan kayak gini kita diajarin keikhlasan.
Di tempat lain yang juga mengalami hal serupa ada.
Dan ini terbuka untuk para pakar.
Data yang dimiliki Piot oleh Nafas Indonesia sejak dimulainya aktivitas ini.
Nah, itu yang saya minta.
Oke, oke. Jadi yang luka berat semuanya sudah dipindahkan.
Itu buat Lebaran doang. Itu belum semua ya?
Kebanyakan yang jual cungkring dari yang lain dari kulit badan gitu.
Itu Kementerian Agama lokal harus menyediakan tempat.
Seseorang menjadi tidak mudah menyerah.
Yang menjadi perhatian ECPAT itu adalah ketika anak-anak itu dijadikan objek seks komersial.
Menenun memiliki arti yang berbeda bagi orang-orang yang berbeda juga. Luke Russell adalah kustodian Worimi di wilayah Newcastle di New South Wales.
Iya, enggak, apalagi lu jauh juga kalau si Tirsa kan cuma Bandung Jakarta ya.
Beralih ke tempat kedua, saya juga memesan di Loco Croffle yang bertempat di Merchant Hype Station Bintaro, Tangerang Selatan.
Serta pusat kegiatan bisnis nasional, regional, dan juga global. Maggie.
Saat ini saya sedang berada di salah satu pemukiman yang tidak jauh dari kawasan industri.
Kemudian safety di track juga kita sudah persiapan.
Pastikan kita menjaga keselamatan diri kita, tidak perlu melakukan perjalanan ke luar negeri karena Indonesia jauh lebih aman.
Ketika pejalan kaki menyeberang jalan, otomatis mobil berhenti.
Kalau dia dicubit atau dikrik sedikit pakai kuku,
Pada waktu di awal memang kita melihat kemungkinan pemerintah itu hanya mampu menyediakan untuk PBI dan untuk lansia.
Tapi sebenarnya yang paling penting itu kita sudah lihat jangka waktu yang medium sama long term.
Kasus aktif ya, dan kasus konfirmasi positif kemarin dilaporkan ada 404 kasus.
Kan followers kita dulu masih berapa 300 gitu kan, sekarang puji Tuhan udah 3.000 kayak kan.
Terus juga bahkan tadi saya itu pas di moncongnya beberapa kali.
Dr. Catherine Smallwood dari Organisasi Kesehatan Dunia mengatakan.
Jadi kalau aktivitasnya berarti.
Jadi sebetulnya semua agama ada.
Dia akan terjadi letusan gas, uap, kemudian abu.
Saat marah, seseorang cenderung tidak rasional.
Jadi menyampaikan perkembangan politik terkini, Ran.
Jadi kalau industri manufaktur kita sudah.
Sehingga tidak heran lokasi Tambora, Taman Sari,
Sudah, jadi kemarin sudah selesai dengan HPP, harga pembelian pemerintah.
Tenaga Ahli Kemenpora bidang diaspora dan juga kepemudaan telah bergabung bersama kami siang hari ini di CNN Indonesia Connected.
Juara juga ya. Juara juga waktu itu.
Agresif menggunakan platform digital.
Problematika percintaan dan rumah tangga adalah dua hal yang paling sering Erin tangani. Juga dan bagaimana caranya ya, ini listening. Emang I'm here to hear gitu. Kadang orang tuh nggak butuh solusi loh dari
Pertama ya, maksudnya kalau menurut saya kita sebagai orang Indonesia harusnya bangga bahwa salah satu aset terbesar kita secara kreatif di perfilman adalah film horor.
Yang memiliki ornamen bercorak Tionghoa.
New Guinea, in wherever they have their operations. So we've been getting feedback from them based on their use of the product. Okay, some
Pertama, ekonomi keluarga penerima KIP kuliah sudah membaik dan mampu membiayai kuliah.
Dan saya akan membawa ke tempat pengolahan.
Dukungan dari terutamanya partai.
Dan ada pula koresponden Eka Rima di kantor Direktorat Jenderal Pajak Jawa Timur 1.
Anda bersama SBS Bahasa Indonesia.
Itu kan membuat kemudian.
Apakah mungkin nggak sih Pak dilakukan di Indonesia?
Jadi masih pemukiman kecil ya.
Itu kan memang disebabkan oleh tidak ada yang nyangka akan terjadi pandemi COVID yang ternyata cukup panjang.
Jadi rezim market conduct ini.
Terlebih perang kalau kemudian ada aksi balas-balasan ini terjadi bukan di wilayah yang berbatasan secara langsung.
Wih, Berarti peserta DBL pertama yang back to back nih, Chan. Siapa ya?
Dan akhirnya Qatar juara Piala Asia mengalahkan Jordania.
Nah, memang e-sport itu menarik ini.
Masalah pupuk semakin langka dan juga semakin mahal.
Jangan sampai membangun trotoar itu salah material.
Pun juga dadak itu saya jadi.
Lutut, panggul, dan tulang belakang itu tiga posisi yang paling sering terjadi.
Aku
Diduga akibat polusi udara.
Kita ini terus terlalu over ya.
Sekaligus emang pengen nerusin basket lu gitu.
Semua barang ini merupakan koleksi dari almarhum Suyono.
Tapi kenyamanan pejalan kaki belum menjadi kenyataan.
Faktor-faktor yang menjadi daya tarik ya, kenapa terjadi kekerasan seksual pada anak itu terutama adalah yang kita sebut dengan fantasi seksual yang dilakukan oleh orang-orang dewasa.
Loh Pak, itu teman saya sudah divaksin, apakah saya boleh juga hari ini?
Dan selalu yang menjadi keluhan dari kepala lapas itu bertambahnya kriminalitas di bidang narkoba.
Komunal tuh bedanya dengan barat, individual adalah hidup kita milik orang.
Spillnya dong Pak dari OJK gitu Pak.
Yang pertama emang berat badannya kurang gitu ya.
Pusat perhatian seluruh orang Indonesia karena ada satu kejadian.
Sampai disuruh jadi manajer Bhayangkara FC. Gimana sih, Pak?
Memang penyekatan arus balik Lebaran 2021 sudah akan diakhiri pada malam nanti pukul 24.00 atau pukul
Heterologis ini artinya vaksin ketiganya berbeda.
Artinya situasional, ketika mereka mudah menemukan anak-anak untuk dijadikan objek seksual, maka mereka menjadi child sex offender.
Punggung telapaknya ototnya nempel ya Sen ya berarti ya?
Karena itu pelaku-pelaku kejahatan seksual ini akhirnya pindah, bermigrasi ke negara-negara yang sistem hukumnya.
Ini datang ada dari Asosiasi Produsen Minyak Goreng.
Rempah-rempah menjadi kunci untuk membuat aneka menu jengkol.
Jadi sebenarnya aku masuk tahu basket tuh gara-gara sekolah basket tuh kan yang diajakin teman-teman. Tapi terus ya udah setelah itu kayak ekstrakurikuler biasa aja.
Namun jangan dibanding-bandingkan ya.
Bapak Gadi Sulistianto sudah bergabung di Korean Corner malam hari ini.
Seiring berkembangnya zaman, surfing di Bali tak hanya digemari oleh turis.
Membuat orang menjadi bersikap ofensif kepada orang lain.
Nah, kalau saya ngerasa nggak mampu nih nanti melahirkan.
Tidak ada alasan bagi warga Australia.
Pada malam hari saya ikut membantu proses pembakaran yang bertujuan.
Perjalanan Australia menuju pengurangan emisi ini akan penuh tantangan.
Jadi waktu yang kedua kali gue ke sono, gue jadi tour guide-nya anak-anak.
Ketika kemudian dipersepsikan bahwa PAN pecah.
Maaf, menurut saya itu akan memberikan satu implikasi yang cukup serius dalam konteks instabilitas di kawasan Timur Tengah.
Atau karena memang aus?
Nah, ini yang akan jadi tema obrolan kita kali ini.
Dan untuk Presiden B.J. Habibie
Oke, sebelum aku tutup mungkin aku ke Mbak Devi dulu deh.
Gini, secara umum kenapa sih ada orang yang kok gak mau punya anak?
Nah, ternyata bener, Kejurnas KU16 itu adalah scouting buat tim FIBA KU16 di Sri Lanka.
Kebetulan juga tadi termasuk keluarga saya sendiri, mereka ada yang sedang menjalani operasi ya, penyambungan jari dan ada juga yang operasi rahang.
Karena saya juga nggak masuk pengurus. Oh, karena itu.
Menyebabkan harga komoditas cenderung tertekan.
Yang paling menjadi perhatian ECPAT itu apa apa saja kasus-kasus apa yang ditangani?
Dan kita juga memantau ya pola daripada subvarian baru ini, terutama JN.1 yang diperkirakan menjadi penyebab utama terjadinya peningkatan kasus.
Pihak-pihak yang diundang yaitu DPR, Baleg, kemudian pihak pemerintah begitu ya.
Nah, penampakan nasi tongkol itu seperti ini ya, tampak full warna ya, ada merah, kuning, dan lain.
Untuk saya ya yang datang dari Cimaja.
Kalaupun dia itu kaya, punya uang.
Namun para penenun sendiri juga menghadirkan bakat dan gaya khas mereka pada objek mereka.
Satu lagi, tetangga kita Timor Leste itu juga menjadi perhatian global karena angka kekerasan seksualnya juga tinggi.
The Crossway ya, yang sebetulnya tidak begitu menyegarkan bagi seorang raja.
Ya, Japandi itu kan sebenarnya fokus di natural and understated luxury ya.
That makes them feel something strongly, whether it's funny, whether it's something really negative.
Termasuk kekerasan seksual kepada anak yang dihadapin oleh siapa pun dan diketahui oleh siapa.
Dan dilakukan kemudian pemeriksaan swab PCR kembali.
Master Builders Australia yang mewakili 32.000 bisnis.
Sometimes the order didn't reach the customer as well.
Senilai 17,34 miliar, kas dan setara kas 3,1 miliar rupiah, 4 mobil dan 3 sepeda motor senilai 332 juta rupiah.
Tapi kalau ini teritori milik kami, itu teritori milik kamu.
Itu semua komponen pastinya sudah hitung hitungannya sudah lengkap kan?
Di tim Jakarta tuh siapa aja sih dulu, si Karen ya? Si Karen.
CNN Indonesia di episode-episode berikutnya.
In terms of getting more social and affordable homes on the
Ya, benar sekali Amel, sebelumnya selamat siang.
Khawatirnya ke depan akan mengganggu perekonomian dalam negeri.
Walaupun dalam bahasa Italia saya bisa mengira-ngira pujian tersebut seperti apa.
Nah, justru di sini tantangannya menurut saya.
Bahkan resolusi Dewan Keamanan PBB saja yang sudah diini oleh seluruh.
Tapi bagaimana dengan
Jadi dengan menggunakan elastis bandage tidak boleh terlalu kencang juga, karena kalau terlalu kencang itu nanti kan bisa menyebabkan pendarahan kita terhenti kan.
Kenapa akhirnya masyarakat Indonesia harus nonton film ini, Tatiana?
Yang ideal di mana daya beli mereka juga menurun.
Jadi di CLS Junior gue pagi latihan di GOR, lapangan Kertajaya.
Alasan lain mengapa kita tertarik pada berita palsu atau informasi yang salah adalah karena bias konfirmasi dan teknologi yang digunakan untuk membuat berita palsu.
Waduh, melibatkan kepolisian dua negara nih.
Diet. Hingga saat ini, stik buah sukun menjadi salah satu jajanan atau oleh-oleh khas kota.
Dan kenapa khusus terhadap kekerasan seksual ini sangat sangat tinggi angkanya, hampir 10.000.
Yang pertama, kita akan berburu bacang panas yang dijual di daerah Kemayoran, Jakarta Pusat.
Perempuan yang inilah.
Tapi seenggaknya dia udah merasakan seleksi yang pon yang sekarang ya berarti.
Yang tadi sebenarnya penting buat peningkatan SDM, ya, lalu kemudian untuk peningkatan sarana.
Itu dibutuhkan sikap adil, sikap seimbang kita sebagai umat beragama.
Di sana itu lemburnya itu lebih dari yang saya lanjut, tapi mereka senang gitu ya, nggak nuntut juga gitu ya, karena memang lembur itu kan maksimum ada.
Ya, ada tantangan dan pekerjaan.
Menurut Anda kalau putusan DKPP pada hari ini kenapa begitu terkesan terlambatkah atau bagaimana ya?
Masih tetap di dekat Mes Tomsak dulu bareng Ko Hasan.
Berdasarkan penelusuran data yang telah masuk dengan melibatkan Badan Pemeriksa Keuangan.
Artinya anak-anak jadi PR, bisa dikatakan PR seumur hidup kalau nggak kita atasi.
Tetapi ini pekerjaan jangka panjang.
Ada ribuan warung kelontong yang menjadi pelanggan para penjual kerupuk ini.
Tetapi persyaratan untuk melakukan mobilitas dan keberadaan seseorang di dalam area publik harus ketat.
Australia berada di posisi ideal untuk memimpin penggunaan energi terbarukan. Now, we're lucky in Australia.
Yang kedua, justru ini akan menjadi persoalan.
Ya, Pak Trubus, ini Jokowi resmi ya, hapus honorer di tahun 2018.
Karena kami akan terus fokus membesarkan partai, pengkaderan, dan kemudian kerja-kerja untuk rakyat.
Apa gara-gara waktu itu rambutnya belum panjang?
Anak M yang hanya pulang satu tahun sekali saat Lebaran.
Teknologi untuk memperpanjang shelf life.
Nah, kalau kita juga bisa mengelola liga dengan baik.
Gimana tuh? Aku kayaknya ligamen yang paling penting itu ada 4 ya.
Jadi lebih banyak keserapnya di otak. Gitu.
The concerns and questions they have.
Untuk membuat sebuah bale ukuran sedang membutuhkan modal sekitar 100 hingga 200 ribu rupiah. Asli berat, berat.
Ini kalau ngomongin kalau ABL mah gak usah diomongin aja, itu mah udah memori terindah deh.
Menurut pengelola, jumlah pengunjung diprediksi akan terus meningkat menjelang sore hari.
Kemudian di sini akan ada
Dikasih Abu Dhabi Theater, tapi jalannya listrik semua disuruh bayar. Akhirnya tidak jadi dia. Nah, kemudian juga ini suatu
Dan tak jarang mereka pulang dengan tangan hampa.
Yang keenam, menyisipkan candaan.
Akhir dan 18 awal.
Meskipun sebelum terjadi herd immunity yang sampai 70 atau 80% dari seluruh Indonesia, kita selalu ngingetin.
Dengan pemerintah serta industri dalam negeri.
Oh, janganlah, jangan. Nggak boleh lah itu, nggak boleh lah, nggak boleh, nggak boleh.
Terutama terik mataharinya yang bikin badan kepanasan.
Mengapa kemudian kebijakan vaksin berbayar diberlakukan saat kasus aktif COVID-19 meningkat di tanah air?
They've taken the time to strip the cane more finer or they've just.
Karena dunia politik ini kan DNA-nya berbeda.
Karena biar dia nggak overcook, biar dia nggak gosong.
Dinas Pendidikan Kota Bandung baru mengizinkan 330 sekolah dari berbagai jenjang.
Dan mempersoalkan soal soal itu.
Berhenti rokoknya kita di polusi udaranya harus lebih hati-hati gitu.
Beliau juga hormati pilihan kita tanpa harus apa namanya saling hujat.
Banget, ada segernya ada, gurihnya ada, asemnya juga ada. Nah, yang saya suka ketika kikilnya
Ada yang sempat tiba-tiba ketika dakwah ngeblank gitu, terus tiba-tiba langsung disaut sama yang lainnya gitu.
Dan tapi kalau sekarang selalu pakai sepatu ya, kalau nggak.
Setelah semua bahan tercampur rata, panaskan adonan.
Oh iya, Itu pelatih Vietnam lawan yang paling.
Para pemimpin wanita sebagai dorongan perubahan.
Artinya ini cukup untuk bisa kita penuhi ya.
Tapi kami sekali lagi akan mencoba berbagai strategi untuk yang konvensional ini.
Dan banyak kondisi global gitu kan, banyak beberapa negara yang perang dan sebagainya.
Baru lanjutin sampai lulus SMA ke Jakarta.
Sorry, 40 triliun ya untuk.
Ya lu terakhir juga, ini tahun terakhir lu berarti tahun depan udah milih kuliahan ya lu ya?
Barangkali menjadi referensi mereka.
Eh, ada yang nongkrong juga ternyata. Saya mampir deh untuk ngemil dan istirahat sejenak.
Yang satu lagi di Selompean kita sebut sekarang.
Kalau boleh saya ambil bahwa yang
Jadi satu hal yang penting tentang polusi udara itu adalah sesuatu yang fluktuatif ya.
Person that hopefully can give other people.
Harusnya ini PON 2020, 2021 jadinya.
Kak Daniel gimana? Oke-oke aja atau kayaknya saingan ya?
Jauh melampaui dari yang
Maka proses sekarang pendataan di Solo kita minta untuk diverifikasi, divalidasi.
Selesai diungkep selama 5 jam, kita masuk ke bagian utama.
Saya tidak tahu di dalam kurikulum pendidikan kita, apakah ada edukasi yang mencegah anak-anak agar tidak menjadi korban grooming.
Pencemaran sedikit dari polusi udara, semacam kayak kena flek paru-paru.
Inilah yang kami lakukan terus.
Mohammad adalah pemilik masakan makanan laut Lebanon Akawi di Lakemba.
Kayak yang rumah di belakang ini permanen, ada antara lantai sama dindingnya udah dilas paten.
Perang pandan menjadi bagian penting dalam ritual Usaba Sambah.
Namun ada yang berbeda nih di warung nasi Ibu Imas yang meracik lalapan dengan cara yang berbeda.
Tapi mungkin dalam hal leadership secara nasional dan global.
Tidak bisa dibayangkan mereka solid terus.
Mereka patungan loh buat bisa menyelenggarakan Srikandi Cup ini.
Juga ada aturan mungkin nanti pengetatan di masa libur Natal dan juga tahun baru.
Untuk kemudian bisa diberikan izin oleh Badan POM aman untuk diberikan udah usia anak di atas 6 tahun.
Ya, masukkan aneka rempahnya saat merebus atau mempresto jengkol.
Oh, gue baru tahu nih, ini gue baru tahu soalnya banyak yang ngomong kan Michelle dari Bali, tapi soalnya mukanya gak kelihatan orang Bali sih soalnya.
Maka akan menjadi presiden ke depan.
Tidak dikersai sama para guru.
Maksudnya gue berhasil di sini.
Jadi kalau nggak disesuaikan dengan putusan Mahkamah Konstitusi, justru kita melanggar.
Kita bisa sama-sama untuk bagaimana caranya agar rumah sakit tersebut bisa membantu untuk harga yang konvensional ini sesuai dengan apa yang telah ditentukan oleh pemerintah.
Imunnya, terus bahan yang masuk nih, bahan apakah itu penyakit, polutan, kemudian lingkungannya.
Ternak saya sampai hari ini itu makanannya juga ambil dari situ.
Dalam pelayaran kapal pesiar Spectrum of the Seas.
Nah, jika ada tuntutan dari publik.
Jadi mereka selalu suportif sama keputusan saya.
Tapi temuan di lapangan masih ada vaskes kemudian lab yang memasang harga tes PCR.
Gak ada yang berani lawan Bu Khofifah.
Untuk mengantisipasi kembali terjadinya praktik korupsi dan salah sasaran.
Meski sudah diberi perisa ikan dan bubuk udang,
Dari 111 negara, Indonesia berada di urutan terakhir dalam hal berjalan kaki.
Ada kangkung, terus ubur-ubur, juhi.
Padahal beras itu sebenarnya tidak hanya dikualifikasi pada medium dan premium.
Artinya itu melebihi target yang ditetapkan oleh Pemprov begitu.
Karena kejahatan itu takut transparansi.
Kita sampai saat ini belum ada kebijakan untuk operasi justisi.
Perbedaannya biasanya adalah cara penyajian dan juga lauk pelengkapnya. Kalau di Jawa biasanya
Ya, jadi kalau di Partai Gerindra itu kan ada peran-peran tersendiri yang memang dibagi dan terdistribusi ya.
Wah, jadi kegiatannya malah lebih sibuk daripada masih gubernur. Tidak berkurang.
Bahkan saya sampaikan, quality improvement-nya mesti dilakukan besok pagi.
Yang mengarah pada perilaku agresif.
Pakai masker kan. Nah, sepertinya kita harus kembali ya ke budaya menggunakan masker ya.
Itu bareng tuh ya, berarti satu generation lah ya.
Taburah itu kan tabuh itu mempersembahkan.
Pak Kadir, dengan adanya penurunan harga tes PCR sekarang ini kan harga eceran tertinggi.
Kita ada hubungan sedikit.
Wah, kalau gini nih netizen kenyang.
Kementerian Koordinator Bidang Maritim dan Investasi.
Topik kita sangat penting dan masih panjang diskusi kita.
Yang kelima, tidak menyimpan dendam.
Sejumlah catatan menyebut turis mulai berselancar di Bali pada tahun 1930.
Saya juga di sisi lain juga agak mengesalkan sama orang yang memasukkan data pas dia mau memasukkan KIP.
Artinya kalau kita lihat proteksinya terhadap orang yang sudah divaksin dengan Omikron ini sangat baik.

Beberapa kasus yang kami tanganin misalnya ada 6 orang anak SD yang memperkosa rekannya juga anak perempuan yang masih SD.
Pada saat melakukan kajian, proposal dari Korea Selatan tidak memenuhi kriteria KAI Komuter.
Dari proses kebijakan-kebijakan dan pembangunan yang dilakukan oleh Pak Jokowi.
And they should take away the importance of cultural intellectual.
Sementara PT Inka berkisar 19,95 miliar rupiah per gerbong.
Pasti punya implikasi yang cukup besar.
Ngambil bahan bakunya juga dari supplier yang lebih inilah premium lah.
Pertama, kapan putusan DKPP itu dibuat?
Sama dengan kasus Tangsel ini atau di beberapa kasus yang lain gitu.
Pacarannya sekitar 5 tahun, kita menikah udah sekitar 8 tahun.
Boreh terbuat dari lengkuas dan kunyit yang dihaluskan.
Karena masih di tengah pandemi, sejumlah antisipasi sudah disiapkan.
Dulu kan ada buku Perintis Satu gitu ya.
Masyarakat juga harus teredukasi nih.
Ada sambutan dong khusus untuk warga Bandung yang baru datang tahun lalu.
Pasti mikirnya berlipat-lipat daripada laki-laki.
Bahwa ada yang menginginkan tanggal 10 sampai tanggal 16.
Atau Pak Jokowi tadi jadi ketua Dewan Pembina.
Rasanya ini bukan soal literasi aja ini.
Disampaikan oleh Pak Anies bahwa.
Soal kebocoran data kita, keamanan data kita tuh.
Kemendikbud yang mungkin tidak melakukan cross check dua kali untuk menyeleksi data.
Tetap yang terjadi kan kehendak yang di atas gitu kan.
Yang kedua adalah yang disebut sebagai democratic behavior.
Gimana kalau ibu kamu dulu child free juga, kamu nggak ada di dunia ini gitu kan.
Dan petugas hotline-nya harus cepat dan responsif dalam menanganin pelaporan-pelaporan tersebut.
Dan edukasi ini juga termasuk di dalamnya bagaimana mereka mengenali dan memulihkan korban.
Tapi dia merasa bahwa ada semacam.
Untuk memberikan ruang fasilitas layanan bagi para pejalan kaki di kota dan juga kabupatennya.
Jadi kita buka usulan dari daerah untuk usulan baru.
Monyet hitam ini jarang berinteraksi dengan manusia.
Cuma memang kita juga diberitahu ada beberapa kayak.
Akuntabilitas di Australia Institute mengatakan kepada SBS bahwa pemerintah bisa rentan terhadap erosi atau pengambilalihan yang tidak bersahabat.
Harus PDKT dulu sama Al-Quran.
Tapi ini merupakan salah satu operasi yang paling sering ya dilakukan.
Atau misalnya kalau akan ada kepentingan tertentu ya untuk melakukan perjalanan.
Kita juga membutuhkan bantuan dari masyarakat.
Ketika perempuan-perempuan itu kemudian merasa nyaman, merasa kemudian ada kesetaraan, lalu pasangannya juga support dia.
Cerita terbengkalainya banyak properti yang bernilai fantastis sudah bukan barang baru lagi.
Terima kasih sekali dua orang narasumber yang sudah bergabung pada sore hari ini.
Cedera-cedera yang memang karena overstraining gitu.
Salah satu kuncinya adalah ketenangan.
Makin lama aromanya makin keluar.
Jadi selamat datang dan selamat menikmati hidup menjadi warga plus 62.
Selain itu, Desa Wisata Nglanggeran di Daerah Istimewa Yogyakarta.
Dari sepinya toko-toko fisik dari peminat.
Kalau nggak punya anak ya mungkin kita nanti bisa.
Jadi daripada bosen terus dengerin lagu juga.
Ada polisi itu satu.
Nah itu 2017 mungkin inilah ya, istilahnya selain titik balik juga.
Direksi atau lalai direksi, komisaris, pegawai, pelaku usaha jasa keuangan.
Ketiganya dibuat di dalam negeri dan tingkat kandungan dalam negeri yang telah menyentuh angka 40.
Kecuali memang tentu kita akan mencoba untuk.
Overstriding itu posisi yang lutut yang kemudian karena dia itu agak sedikit ini jadi lebih overstretchingnya itu sehingga kemudian ada problem di daerah lututnya ini.
The mainstream with weaving is actually a visual.
Kita mendorong ya untuk faskes swasta secara aktif untuk mulai menyediakan layanan vaksinasi COVID mandiri ini ya.
Menerima pesanan dari semua perusahaan pada saat yang bersamaan.
Sementara orang tua orang tua kita itu adalah orang tua orang tua yang kolot dan konvensional ya.
Momentumnya kan sudah kita sepakati.
Oh, gitu. Ribet lah kalau ngomongin apa perjalanan sekolah aku. Iya. Itu.
Karena ini batch berikutnya pelayan publik.
Lebih dari bertahan, kuliner ini pun menjadi legenda dan menggerakkan perekonomian dari generasi ke generasi.
dan harus bertarung untuk bisa menang sampai dua ribu dua puluh sembilan

Ternyata belum berimbas terhadap peningkatan jumlah penumpang angkot di Bandung.
Setelah itu kita sampaikan.
Jadi sarannya buat kalau misalnya buat teman-teman yang pengen bikin bisnis, mungkin start with something that you know, that you're passionate.
Jadi setelah kejadian semalam, Ketua Umum juga memberikan motivasi kepada anak-anak.
Namun harus diawasi oleh publiknya.
Ya, ini kan Lebaran yang sangat bermakna buat kita semua.
Unit PPA yang ada di Polres dan Polda itu juga terbatas jumlah tenaganya untuk melakukan penyidikan terhadap tindak pidana kekerasan seksual yang dilakukan oleh anak terhadap anak, sangat terbatas.
Baik untuk dipakai di jalan raya maupun off-road dengan karakter tanah, lumpur, atau berpasir.
Skydeck halte Tosari dan juga halte Bundaran HI memiliki jam operasional yang sama.
Andrew King juga menjelaskan bahwa komunikasi yang efektif.
Ini mencapai bisa sampai 40 juta, Bapak.
Melakukan proses pencarian di dua sektor ini.
Tepatnya di Skydeck-nya dengan background yang cantik ini di belakang saya.
Oke, meskipun memang condong ke 19 sampai 25 Oktober 2023 ya, Kang Idam ya.
Terutama di tengah-tengah situasi yang sedang mulai meningkat dan mulai apa namanya sudah mencapai di angka 2000 tadi ya.
Ia bahkan merasa trauma dan takut ke rumah sakit jika mendapati pasien yang datang dengan kondisi buruk.
Kekuasaan itu menyatu dengan kewenangan.
Mas Adi tadi sebutkan sudah ada sebutkan partai P3, kemudian juga tadi sebutkan hijau.
Saat ini sudah terurai kembali, di mana kendaraan yang menuju ke arah Cikampek sudah bisa melintas dengan lancar di ruas jalan tol ini.
Yang sudah diangkat pada era Pak SBY dulu.
Nah, mungkin saya juga agak kaget ya, seharusnya kalau kita di dalam kan wah jauh lebih sehat, lebih bersih.
Tuti masih mengingat peristiwa kebakaran besar yang terjadi tahun 2020 silam.
Iya, termasuk di antaranya itu gitu ya.
Mau susah, mau senang, mau apa panas, mau dingin.
Dan ditambah lagi besoknya. Besoknya. Besoknya ya.
Yang kemarin kan saya larang tuh. Ada nggak yang ini?
Tidak hanya atlet nasional di babak grand final.
Tapi katanya juga kelas 6 SD juga udah ikut apa ke jurnas ya?
Sempat di CLS gue beberapa minggu.
Kalau anak Tenganan karena sudah di lingkungan seperti ini kan mau tidak mau.
Itu bisa seru, happy.
Ini kan bernafas, semua orang kita perlu bernafas.
Buktinya masih ada yang jadi supir segala macem kayak gitu.
Kalau ini social movement baru dimulai, kita akan mengalami nggak masa seperti Orde Baru itu?
Tepatnya ini di sebelah utaranya pasar.
Kalau yang Skyndave juga dia warna-warna netral.
Tapi untuk kulit berukuran besar harus direndam di dalam kolam seperti ini.
Dan direndam dengan menggunakan air panas.
Mengenai pemindahan ibu kota negara Republik Indonesia dari provinsi daerah khusus ibu kota Jakarta.
Untuk chicken dan tenderloin juga saus tartar untuk pilihan salmon steak.
Dan juga perhatikan alas kaki yang kita gunakan.
Kita juga nggak bisa nyalahin pemilihan juga.
Tapi kalau ortopedi berpikir tulang dengan sendinya.
Terima kasih telah menyempatkan waktunya.
Dengan belajar berperang menggunakan daun pandan berduri atau dengan perisai tamiang.
Jadi nggak lagi diatur sama orang di luar dia gitu.
Kemudian ditambah air gula, sirup, serta susu kental manis.
Namun ibarat buah simalakama, banyaknya pilihan menyebabkan penurunan penumpang yang berakibat pada minimnya pendapatan.
Karena di sini kita merasa bahwa wah harus ini.
Kalau ini bisa dilakukan, otomatis bisa menurunkan angka overcrowding.
Ban-ban tak semiri gitu. Terus.
Untuk satu foto dijual seharga Rp35.000.
10 atau bahkan 15 tahun yang lalu yang memang di kotanya itu tidak ada trotoar sama sekali.
Juga membuka lapangan kerja lain, yakni sebagai bengkel reparator dan perakitan bentor. Untuk.
Dan ubur-ubur ini ceritanya kan mereka sudah berevolusi selama jutaan tahun.
Soalnya gue kan juga pernah gondrong juga kak. Cuman karena kalau main basket tuh kayaknya gerah banget gitu gue ngeliatnya.
Untuk memusatkan perhatian pada gejala COVID jangka panjang.
Perempuan sekarang udah punya power.
Kemudian yang kedua adalah bahwa untuk hal-hal yang mengarah.
Ya, jadi artinya testing dan tracing ya.
Pak Jokowi yang terakhir 81%.
Jadi Eropa banyak question mark di sana gitu ya, bagaimana mereka bertahan.
Baik untuk menjadi penghangat ataupun bagi industri ya, terutama di Jerman gitu.
Kerupuk pun menjadi salah satu camilan favorit warga plus 62 untuk menemani beraneka menu kuliner Nusantara.
Nah, itulah tadi sedikit banyak perbedaan antara supermoto dan juga moto trail.
Lalu Anda melihat sebenarnya pertimbangan-pertimbangan ini mereka pertimbangkan dengan baik atau tidak ya?
Dan siapa pun yang mengundang.
Taburah itu kan tabuh itu mempersembahkan.
Penenun menciptakan objek-objek keindahan, namun prosesnya sendiri memiliki makna budaya yang mendalam.
Minyak goreng, bagaimana masyarakat ini.
Ya, kita datang ke mes beberapa hari setelah itu, manajemen langsung apa ya, kayak
Saya rasa ya kita legowo aja lah, kita lepas aja lah untuk satu bulan setengah ini, Mas.
Bu Mega adalah orang yang sangat tahu bahwa.
That this is something I cannot do anymore.
Gue ngerasa waktu seri Surabaya terakhir tuh
Nah, KTP-nya asli lahirnya di Bandung sama kayak gua.
Tapi dia kemarin ngeluh soalnya angkatannya dia kebanyakan ya, kebanyakan ini ya asumsi aja sih sebenarnya kan.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Tapi kalau kita breakdown antara masing-masing kota, utara, selatan, pusat, dan lain-lain, ternyata sudah kelihatan perbedaan.
Dan upaya penanganannya di studio sudah hadir bersama saya Koordinator Nasional ECPAT Indonesia Ahmad Sofyan.
Setelah rangka bulat terbentuk, tahap selanjutnya adalah menghaluskan.
Pengunjung bisa naik ke lantai 2 Halte Tosari untuk sekadar beristirahat menunggu bus Transjakarta.
Sehat, tetap bugar, dan inilah kualitas hidup kita bisa terjaga walaupun di dalam ruangan saja sudah 122.
Ini bisa saja meningkat pada perempuan yang belum pernah melahirkan.
Apakah ada website tertentu yang bisa membantu untuk pengajuan STRP ini, Karmel?
Mimpikanlah mimpimu setinggi-tingginya.
Yang menyebabkan ketegangan dalam hubungan keluarga dan runtuhnya aspirasi.
Jadi udah terlalu membeku ya di PDI Perjuangan ya. Dan tidak ada orang yang punya
Of course, the government has been quite smart.
Saya nggak tahu pasti kalau dengan Pak Prabowo ya.
Menurut saya tari joget bumbung ini gimana ya, gampang-gampang susah ya.
Atau masuk dalam DTKS, daftar PPKE, merupakan anak panti sosial, maupun melampirkan SKTM.
Rakyat Indonesia menunggu dengan penuh perhatian.
Saya melihat bagaimana dulu.
Selamat malam Mas Suryanto dan juga Mas Adi.
Udah gak ada kepikiran, tapi semenjak seru aja gitu.
Akan menjadi bagian dari catatan sejarah perjalanan republik kita.
Kita ngajak orang tua untuk mendorong.
Korupsi semakin merajalela di tahun 2020.
Kita lihat dari berbagai lembaga survei yang ada.
Tiba tiba kemudian harus pindah ke partai politik lain hanya karena persoalan syaiun syaiun.
Pak, kita kan meminta Dinas Kesehatan melakukan pembinaan dan pengawasan.
Bagaimana bentuk dari ekosistem dari seorang kepala Badan Pangan Nasional dengan definisi?
Jadi gabung sama lapangan.
Sempat ada tawaran dari P2TP2A.
Tradisi Nyame Braye saat Idul Fitri di Bali yang tetap dipertahankan hingga saat ini salah satunya adalah ngejot.
Menjadi kawasan elit Jakarta.
Selain makanan berat, asupan tambahan diperlukan untuk menunjang operasi tempur.
Nanti setelah itu KPU akan menjelaskan secara detail kenapa melaksanakan penerimaan pendaftaran pasangan calon pada tanggal tertentu.
Selanjutnya, tinggal masukkan adonan ke mesin pencetak.
Sekitar 18% lagi ya masyarakat yang belum mendapatkannya.
Oke, ini sekalian ini karena merupakan informasi yang sangat penting dan dalam praktisnya.
Jadi saya lakuin aja ngikutin jejaknya beliau.
Nah, jadi yang terjadi itu sebetulnya adalah.
Karena nggak ada wakilnya. Oh, ya.
Bapak-bapak, salam sehat selalu.
Sebelum lahirnya Undang-Undang P2SK.
Memperlakukan konsumen dengan jauh lebih baik.
Saya terima keputusan KPU itu.
Digemukkan sampai bisa.
Karena pemimpin itu harusnya memikirkan pangan di daerahnya masing-masing.
Yang kedua, lapas-lapas yang over capacity.
Terus juga karena kita melahirkan anak, kondisi ya dunia yang seperti ini gitu.
Terus buat ngenalin anak juga, kebenaran memang anak tuh baru suka hewan-hewan gitu mas.
Kita yang operasi sampai lama, sampai 2 jam.
Lagi-lagi tentu saja sebagai sebuah data.
Michelle akan setuju apa nggak setuju, Michelle akan pilih Leonita dibanding Audi untuk tembak last shot.
Bantuan sosial yang sejatinya.
Saya tidak terlalu tahu, Bu.
Itu udah kayak mau nyambut.
Oh well, sebenarnya ada sih klub-klub gitu di waktu aku di desa di Kabupaten Semarang itu ada. Oh gitu.
Padahal itu senior-senior saya selalu bilang kalau di Timur Tengah jangan.
Ini kan kalau kita bicara sekarang ada fasilitasi, ada eskalator, ada macam-macam.
Kemudian kayaknya di BL aturannya normal lagi deh. Tritunggal ikut-ikut aja kayaknya. Iya sekarang.
Selama perjalanan karir saya sebagai idol ini.
Soalnya kalau gue lihat ini waktu itu kan muka lu udah pernah kita jadiin bahan kuis tau gak lo?
Kalau tersentuh kita langsung gosong gitu kan.
Di buku pencatatan keluar masuk bantuan pakan ini. Salah satunya bantuan pakan 20 ton pakan rumput.
Nanti bersama teman-teman di tim kami itu.
Saya nggak yakin ini dalam tempo 5-10.
Memang khususkan untuk prajurit kita yang sedang lagi tugas.
Baru tahu nih. Baru tahu, baru tahu.
Iya.
3 PKPU yang sekarang sedang kita skor dulu.
Bukankah mereka itu juga dilibatkan dalam.
Main ke pantai bareng temen temen.
Tapi overall kita akan lihat bagaimana kisah politik Sandi ke depan.
Right click. If you're in Google, you can do a right click.
Bahkan ada pedagang dari daerah lain juga berdatangan di penggilingan itu.
Gini, jadi ceritanya sebelum gue masuk ke Ubaya.
Tapi kita pengen seluruh penduduk urban di Indonesia itu bisa relate.
Dan ini Chen kalau ngomongin Kak Arif di CLS sebenarnya kan waduh gak bisa lepas lah ya Kak ya.
Masih kelihatan kontur dari kontainernya. Iya.
Terlepas lebih besar lebih ininya.
Itu waktu itu yang 2008 2009 kota sama tuh kak, Sydney atau apa? Waktu.
Ya, karena kan yang rugi rakyat juga kan.
Yang berperan dalam penetrasi broadband bisa menjangkau seluruh wilayah Indonesia.
Masih bersama Insight with Desi Anwar, saya ditemani Dr. Adib Khumaidi, spesialis ortopedi dan traumatologi.
Pembahasannya beragam sesuai dengan tema.
Maraton yang tidak bisa kita lakukan.
kalau untuk ketinggian kira kira sebenarnya saya tidak mengalami secara langsung ya karena di sini tidak terdapat kondisi yang berbeda
Ada juga kelihatannya dari pengaduan.
Lalu juga banyak elemen kayu. Bisa tolong jelaskan sedikit material apa saja yang Anda gunakan di rumah ini?
Jadi Badan Pangan itu mengundang asosiasi-asosiasi perwakilan petani, AKTI, Serikat Petani Indonesia, KTNA, itu kita undang semua.
Maka ini yang akan kami cari.
Kalau kita lihat oleh pasar induk Pusdatin, Mas.
Jauh sekali dari kepentingan politik.
Sementara bersama saya sudah ada Kepala Perwakilan Direktorat Jenderal Pajak.
Untuk urusan roda, biasanya supermoto menggunakan diameter yang sama antara roda depan dan belakang.
Letaknya itu di tengah-tengah sehingga bisa memantau semua pergerakan orang.
Yang mencakup interoperabilitas layanan, akses kerjasama jaringan, penelitian.

Sedangkan di sisi lain, Indeks Persepsi Korupsi atau IPK Indonesia yang terbitkan oleh Transparency International memaparkan bahwa tingkat IPK Indonesia menurun dari tahun ke tahun.
Ya, Pak Zulkifli, ini terkait dengan beras yang menipis mungkin ya.
Atau menyesatkan lah gitu bahasa umumnya.
Pak, kondisi ini berulang terjadi.
Live streaming ini adalah sebuah fenomena baru juga yang berkembang 5 tahun terakhir.
Ya saya untuk supaya ini ya, supaya apa namanya, supaya seimbang kita membacanya, misalnya dalam kasus Tolikara dulu itu.
Karena saya pernah ya dicek, ternyata kalau saya jalan lebih ke apa namanya pronation ya, lebih ke.
Nah, bagaimana nih keluhan pengusaha warteg yang didengar oleh Bapak sejauh ini?
Dan bisa bertumbuh gitu ya, itu jadi pertanyaan besar.
Lebih lanjut, Sani mengingatkan, segala sesuatu yang terjadi dalam hidup bisa dikendalikan dan dikontrol.
Soalnya kan kita jalanin ini passion aja kan, duitnya kan belum ada.
Media dari Mas Suryanto bahwa selama
Soalnya gue dengerin di podcast Ko Deddy tuh kayaknya belum jelas banget ya.
Dan kritik bisa terus disuarakan.
Terus semua kayak di sini ekonomi agak ada peningkatan.
Baik, kalau dari tempat-tempat ya di mana ini dilakukan ya, tadi bisa di institusi pendidikan, bisa di lingkungan keluarga, rumah itu sendiri.
Gimana? Saya nggak setuju kalau penerima KIP kuliah ini hedon hidupnya.
Tidak satu pun terselesaikan.
Karena akhirnya tidak terpakai, masyarakat menolak kan untuk divaksin.
Pemberian bantuan ini lebih dari menyelamatkan ternak. Muslimah, warga Desa Sumberwuluh, Kecamatan
Supaya susunan ke atasnya pun juga lebih pas.
Dan dosis kedua yaitu 43% lagi.
Untuk kemudian masuk ke dalam ruang di mana kemudian pemilih-pemilih Muhammadiyah itu diarah-arahkan. Gitu.
Satu rangkaian kereta terdiri atas 8 gerbong dengan susunan 4 kereta bermotor dan 4 kereta tanpa motor.
Pembina Yayasan SMK Lingga.
Cuma kan waktu itu masih mau stay di Bali juga, makanya SMA baru ke sana.
Yang bisa geser Bang Akbar, ketua Dewan Pertimbangan.
Karena apabila di screening itu ternyata dia negatif,
Sehingga buah tanaman tropis yang berasal dari wilayah Asia Tenggara ini dapat berbuah lebat.
Tanganku sakit, tanganku sakit. Ini nggak sakit, tanganku yang sakit. Terus akhirnya dikasih obat, obat, obat.
Apalagi kita sekarang musim kemarau.
Dan sampai dengan proses pertandingan.
Ini ceritanya sejak kapan nih kok suka jenis Bichon kayak gini?
Ditambah yang terakhir juga bicara Timur Tengah yang tidak bisa kita lupakan juga adalah peran dari kekuatan eksternal.
Anwar kali ini ditemani oleh Kepala Badan Pangan Nasional.
Jadi siapa pun yang terasosiasi dengan Bapak Presiden.
Atraksi spektakuler dengan tema 1001 Fantastic Journey.
Di level APH itu kan sudah sepakat ya.
Terjadi lonjakan kasus yang tadinya mungkin 50-60 per minggu menjadi
Tapi ada yang lu, maksudnya ada yang main profesional sampai sekarang nggak, Kak? Kayak lu gitu mungkin.
And you can really see whether.
Gue banyak kebantu juga sama temen-temen, terus pelatih Coach Gibi juga.
Dari apa yang sudah diprediksi.
Ini kita 10 orang mesti 3 pelatih.
Itu rambutnya lebih cepat memutih daripada orang yang happy happy saja.
Melihat dari sisi psychological.
Juga untuk jalur penyeberangan, seperti yang sudah dijelaskan di depan, perlu waspada terhadap perubahan kecepatan angin.
Harus punya kemampuan untuk bisa beradaptasi dengan dunia politik.
Ada satu masa di mana kemudian masyarakat merasa, wah, kayaknya oke nih kita child free. Tapi kemudian ketika masuk masa perang dan sebagainya, post war biasanya.
Dan sebenarnya ada rangsangan hormon juga.
yaitu menurut saya pindah dari pasar jualan
Menjadi tersangka korupsi proyek infrastruktur.
Recover fully, it's estimated that 10 to 20% develop a variety of mid- and long-term
Dan Pak Jokowi melakukan sangat banyak perubahan.
Kira-kira sebenarnya saya tidak mengalami secara langsung ya, karena di sini tidak.
Di pertandingan ini kita nggak boleh ini, nggak boleh.
Benda-benda dan hasil tenun kini telah mendapatkan visibilitas umum.
Dua kedai jajanan kaki lima di Citayam ini memiliki satu kesamaan.
Kalau misalkan masih ada klub yang mau main, main.
Ngobrol sama Deputi Komisioner Pelindungan.
Dalam komunikasi saya beberapa kali dengan Pak Surya.
Yang pergelangan tangan SMA kelas 1, yang habis All Star yang ini, yang kelingking.
Maka itu pastilah, pastilah semuanya.
Kawasan Cipete Utara, Jakarta Selatan. Kalau mau cicip, disarankan untuk pesan beberapa
Proses perebusan masih dilakukan secara tradisional dengan menggunakan kayu bakar.
Inilah tahapan terakhir dari rangkaian upadesa.
Jadi ini yang masuk dalam kriteria. Nah, memang kita nanti tunggu ya untuk apakah anak usia 6 tahun memang perlu diberikan vaksinasi COVID-19.
Sebelumnya, ada tiga desa wisata yang diusulkan Kemenparekraf mengikuti lomba ini.
Terima kasih Bapak Hamdan Hamedan.
Bahkan ada beberapa anak berhasil mendapatkan nomor kartu kredit orang tuanya.
Oleh karena itu, gaya menenun juga berbeda-beda.
Secara detail lah, tapi intinya sebenarnya.
Dan tentunya Starlink ini diharapkan bisa memperluas jangkauan jaringan telekomunikasi di Indonesia.
Kalau sudah divaksinasi kemudian ya lepas masker.
Karena kalau pada saat dia membiasakan dengan yang berkerikil tadi.
Karena kemarin katanya dia punya calon sendiri nih.
Hari ini sehat karena ditolong oleh rekan-rekan relawan itu.
Di awal saya mudah naik pohon sukun ini karena dibantu menggunakan tangga. Tapi
Oleh karena itulah pemerintah menyiapkan satu dana yang cukup besar untuk menyiapkan kelengkapan reagen, ekstraksi RNA, termasuk juga barang habis pakainya untuk laboratorium-laboratorium yang melaksanakan tracing dan testing.
Jawa. Translate, translate, Iya. Jawa Timurannya keluar.
Nggak deh, kayaknya nggak mau nikah. Itu karena posisi perempuan itu, kalau istilah mereka nih, apa namanya, pacaran mengalami kekerasan.
Oh, kalau sampai melanggar disiplin.
Iya, kayaknya gitu deh peraturannya waktu itu. Oh, tapi.
Terus waktu itu juga pernah ada eventnya NCT, 4 fanbase.
Memang sudah semakin tua itu makin malas gerak.
Tanya dulu kepada senior, kepada anak mungkin yang kuliah.
Dijual dengan harga Rp40.000, es krim ini cukup digemari.
Meskipun jumlahnya banyak menurut saya, tetap aja polisi itu, pengadilan itu memberikan hukuman yang sesuai dengan undang-undang yang berlaku saat ini.
To mean that you're probably doing something different to how you grew up. And that's the challenging thing, but it's also exciting. Dr. Andi mengatakan bahwa meskipun kekerasan dalam keluarga sering dianggap tabu,
Tetapi di Kementerian Hukum dan HAM secara keseluruhan.
Tenun geringsing setidaknya mampu memberikannya pendapatan sebagai ibu rumah tangga.
All right, sounds good.
Ukuran kecil, sementara yang besar mencapai 150 cm bisa.
Berdasarkan catatan Kementerian Pemberdayaan Perempuan dan Perlindungan Anak,
SDM-nya kurang.
Apalagi kalau malam hari, lampu-lampu di Skybridge-nya ini menyala, jadi lebih cantik.
Sakit tapi nggak seberapa, nggak sebanding dengan bangga.
Ya pakai cinta aja. Janji.
Nah lu Gloria juga di sma nya ini maksudnya compete juga?
Shalom, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan.
Padahal kita juga punya PR Ahmadiyah.
Ini akan terus berulang.
Alasannya karena ya sudah sepertinya sudah wajib ya.
Ini yang sudah di oven tapi tidak bisa langsung digoreng, nggak bisa ya?
Harga tersebut menyesuaikan ukuran dan isian roti Mandarin.
Cuman kan kadang-kadang kalau kita memakai ada kita jam digital yang bisa menghitung step.
Anak-anak merasa nyaman.
Siswa, tetapi juga orang tua.
Ini luka bakar dan lemas biasanya, karena memang dia dibawa jauh kan ya dari itu.
Membuat promosi syarat ketentuan berlaku.
Begitu saya dipukul terus.
Sementara itu, dengan dikeluarkannya surat perintah tersebut.
Jadi undang-undang yang
Sekarang ini kan Dita menjadi inspirasi untuk banyak anak muda ya di luar sana untuk juga.
Jadi sangat seru sekali buat saya untuk mengisi waktu kosong.
kunjungilah ketuauk country zalight yangbourg residents di situs web www smmaai lla
Ponsel itu coba ngecek, tulisannya sih enggak.
Kira-kira berapa ya batasan aman untuk seseorang mengkonsumsi jengkol dalam sehari?
Ya, jadi tetap kita harus melakukan prokes 100% ya.
Karena perang yang paling besar dia adalah memerangi hawa nafsu yang ada di dalam diri kita sendiri.
Kayak sebenarnya yang pertama itu karena aku overtrain.
Harus tahu siapa yang menjadi off-takernya.
Dan itu juga membantu sirkulasi juga ke mata kita juga.
Juga akan meninjau langsung ke Stadion Lukas NMB pada sore hari atau malam nanti waktu Indonesia Timur, Rifana.
Di sini ada sushi dengan harga Rp8.000 saja.
Dan anggaran menjadi salah satu hal yang menjadi fundamental.
Tapi itu selama 30 menit berjalan itu sudah bisa menggambarkan 8.000 sampai 10.000 langkah per hari.
Kita membahas mengenai kualitas udara khususnya di Jabodetabek yang semakin lama semakin parah polusinya.
Itu sampai nangis-nangis tuh ya Pak dia. Apa?
Nah, jadi dengan modal modal dan senjata itu.
Apa namanya, kekeringan, persoalan cuaca yang akan kita hadapi di bulan-bulan ke depan.
Jengkol lada hitam sudah, tongseng jengkol juga sudah.
Koresponden CNN Indonesia Miftah Farid dari Lumajang, Jawa Timur.
Mana tuh minta sekolah mana sempet?
Warna hijau ya, warna itu dalam dipakai pada masa-masa biasa.
Untuk menarik penumpang berdonasi buku bacaan.
Dan harapan besar yang mereka tempatkan di pundaknya Pak Prabowo untuk bisa memimpin negeri ini tahun 2024 ke depan.
Mungkin beberapa tahun kemudian.
Yang menjadi cikal bakal terbentuknya peradaban Islam.
Kelompok Muslim mau mendirikan rumah ibadah nggak dapat izin, gitu.
Sayangnya saya tidak memiliki catatan.
Ya, mereka yang melakukan pelayanan di Dukcapil.
Serta memperkuat fondasi institusi pemerintahan.
Tapi kalau ada konselor yang memang diberikan akses mudah kepada mereka untuk bertemu.
Jadinya gampang, apa ya, nggak terlalu susah buat adaptasi gitu.
Kalau kita membaca rata minimal cawapres lah.
Juru bicara perumahan Partai Hijau, Max Chandler Mather, mengatakan.
Aduh. Aduh. 351. 351. 351 KUHP ini, Pak. Penganiayaan ya. Berapa tahun nih harusnya nih, Pak nih?
Nah, mungkin BI menaikkan tingkat suku bunga.
keluar dan katakan bahwa anda akan menguasai perubahan ini dengan entusiastis
Melakukan proses dari penyelenggaraan acara di masa COVID ini.
Tahun itu kan mengalami penurunan terus ya Pak. Ya.
Makanya kita sering sekali panggil guru dari luar negeri untuk kasih training kepada mereka-mereka.
Apakah setelah kerupuk digoreng, perjalanan saya selesai?
Tapi juga bangsa yang besar karena kebijaksanaannya.
Dulu sih ada sih banyak, mungkin PPOP sih yang sering gitu.
Jadi kalau memang misalnya masih ada laboratorium kesehatan atau fasyankes.
Yang membedakan itu adalah respon kita terhadap stresnya.
Jadi maksimalkan sebaik-baiknya Ramadan tahun ini.
Begitu sampai, pantai cantik bersih sudah siap menyambut dan memanjakan pandangan Anda.
Karena biasanya sesudah itu ada rally di pasar keuangan.
Langkah edukasi, sosialisasi, dan pendampingan juga menjadi faktor penting.
Pemilik warungnya, Wirnawati, berasal dari Dobo, Kepulauan Aru. Sebagai masakan daerah pesisir,
Mumpung ada Pak Marji, unggul, mulai kekejar, disamain, kalah ujung-ujungnya. Ya memang itu yang saya.
Oh, Gus Dur sedang jadi narasumber di mana.
Giliran Anjas berperang nih, menghindari sabetan pandan berduri menjadi tantangan.
Mengeluarkan setiap hari 6 ayam akan jadi 3 pasang.
Namun untuk perawatan, dirinya memperbanyak penggunaan pupuk kompos dengan diberi jarak antar tanaman ketela satu dengan yang lainnya.
Tapi kalau misalkan ada temen aku yang memang gak mau punya anak gitu.
Jadi faktor itu yang menyebabkan ada perubahan perilaku dari orang dewasa untuk melakukan kekerasan seksual pada anak-anak.
Ini kebetulan saya juga hobi jalan kaki.
Ada penurunan signifikan sehingga mereka hanya melihat sebanyak 200 orang yang menggunakan layanan bus Transjakarta setiap harinya.
Dari Amerika Selatan dan dari Inggris.
Kemudian terbukti menerima belasan miliar dari proyek pengadaan BTS 4G dan juga infrastruktur.
Surfing Magazine, Surfer Magazine, terus double page di Prancis, Jepang apa.
Di belakang mimbar ada tulisan Arab gundul.
Terbesarnya kan kemudian bagaimana.
Gue ngeliat memang film Indonesia makin ke sini tuh makin keren ya.
Kain tapis dahulunya hanya dipakai untuk acara adat.
Jangan sampai ada putusan-putusan semacam ini yang kemudian muncul lagi, muncul lagi.
Tapi kita akan lanjutkan setelah yang berikut ini.
Di 2023 itu justru 25, sekian persen.
Kedua, dari segi harganya juga tidak melonjak.
Tidak terdeteksi, tapi sebenarnya yang bersangkutan memiliki komorbid.
Apakah forumnya itu hanya
Saya diundang untuk hadir sebagai salah satu observer tentang bagaimana melihat eksploitasi seksual secara global.
Menurut Dadang, harga gabah diperkirakan turun di panen raya tiba.
Sudah difungsikan sebagai tempat ibadah.
Untuk dedikasiin diri buat anak.
Atau posisi yang diberikan kepada wamen.
Untuk menghindari tempat-tempat yang rawan gitu.
Pasar yang merupakan warga asli Bali menjelaskan, hari raya Lebaran di Bali tak bisa terlepas dari
Terus sampai akhirnya puji Tuhannya bisa dapat beasiswa juga.
Di tempat yang paling pertama setelah bangun tidur.
Padahal negara lain jauh lebih jelek dari kita.
Misalnya penolakan warga Hindu Bali.
Kami untuk menyama braya ini memang karena saya aslinya asli Bali juga, kakek saya orang Hindu, kemudian masuk Islam, jadi kental menyama braya itu kita pertahankan.
Dan marilah semua nanti ditonton adik-adik.
Ia tahu persis daun yang pas untuk digunakan dalam perang pandan.
Iya kayak kalau based on form mah harusnya masuk ya kayak. Kenapa tuh, kenapa tuh?
Setiap kali kehidupan terjadi penyempurnaan, setiap kali kehidupan terjadi penyempurnaan.
Dan susunan itu memungkinkan kereta memiliki kecepatan 420 km per jam.
Saat ada korban tewas di.
Dulu ada rental mobil namanya Hertz.
Yang publik rakyat dari negara masing.
Dalam bentuk pagoda yang berdiri tegak di samping masjid.
Tapi tidak serta-merta merubah kebijakan itu.
Kalau tujuan gue sebenarnya justru gue mikir.
Dengan sesuai dengan kualitas yang diinginkan.
Sekarang ditambah lagi dengan polusi udara.
Kalau Mbak Debbie sendiri kenapa tadi nggak mau booster?
Iya, jadi melihat perkembangan terkini ya Mbak ya.
Atau punya tabungan sendiri.
Artinya misalnya daya beli ya, daya beli masyarakat bawah ini masih belum pulih, banyak PHK dan sebagainya.
Tanpa mengindahkan protokol kesehatan itu juga nggak boleh.
Dengan mempersembahkan darahnya itu sendiri sebagai rasa cinta kami terhadap sesuhunan.
Namun, potensi penundaan dapat timbul.
Bapak mungkin sudah bisa mendapatkan informasi mengapa beras yang didistribusi daerah menipis.
Apalagi pengelukatan diawali dengan reading session oleh balian sebelum menjalani ritual pembersihan diri.
Merekalah sang penjaga tradisi di Desa Adat Tenganan Pegeringsingan.
Warna-warni Natal juga memberikan makna serta kehangatan suasana di tengah hari istimewa.
Waktu itu saya emang sering main di pantai.
Yang terjadi adalah ini teritori kami, kamu jangan coba-coba ya gitu.
Saya berkeliling ke mana-mana, ke mana-mana.
Dijelaskan nggak Pak, ketertarikan mereka ini permainannya seperti apa yang membuat mereka tertarik?
Siswa itu mengeluh sulit mendapatkan akses internet serta masih banyak yang tidak memiliki perangkat untuk mengikuti pembelajaran daring selama pandemi.
Apa istilahnya melaksanakan apa yang sudah di dalam undang undang itu.
Pak, ini yang menarik adalah Mentan melakukan panen raya nih Pak di Serang, Banten ya.
Mei. Bahkan rata-rata penurunan ini untuk bulan Mei ini DMO baru mencapai 36.
Itu mereka juga sampai udah sangat, jumlahnya udah sangat tinggi dan mereka tidak bisa menanganin lagi.
Dan juga aturan-aturan yang semuanya sudah kita pahami bagaimana prokesnya.
Jadi nanti kita akan lanjutkan tiga PKPU itu salah satunya terkait dengan soal jadwal pendaftaran.
Ya diminta dirawat hanya saja.
Kan.
Terus siapa lagi ya? William Chong, lu tahu Jakarta?
Kalau segue si Lea gak mungkin bisa nge-rebound sebanyak itu.
Oke, berarti nggak semudah itu Pak Jokowi akan take over Golkar.
Yaitu 4 watt per kilogram.
Akan menjadi ketua Dewan Pembina atau ketua Dewan Pertimbangan Golkar?
Tadi mereka jor-joran memberikan diskon.
Pedagang besek bambu mengatakan besek bambu banyak dicari konsumen.
Meski demikian, tak banyak warga lokal yang berani melakukan hal serupa.
Yang si Bonville itu kemarin apa sih Jatim tuh? Ke Jonas.
Kami berdiri dengan penuh rasa hormat di depan Mahkamah Konstitusi.
Juga seluruh ekosistem perusahaan yang bergelut di bidang satelit di Indonesia.
Kemudian tidak lama terselang, mohon maaf, kemudian.
Nanti dia kalau punya anak tuh.

Beberapa kasus, membersihkan telinga dengan alat tertentu tanpa bantuan tenaga profesional juga dapat.
Apa ya, public figure gitu kan, dituntut untuk menjadi seperti ini, untuk menjadi seperti ini gitu mungkin.
Bagi kita ya tadi.
Tidak dipakai atau kurang anggaran untuk SDM.
Yang juga penting bagi kita.
Jadi ada yang sering kita dapatkan itu adalah.
Masyarakat Tenganan kepada Dewa Indra sebagai dewa perang.
Ada, tapi saya yang nggak mau.
Ya karyawan kamu salah ya.
Ini biasanya di pertandingan sebelumnya termasuk.
Sekali tuh amisnya dan dari dagingnya ini benar-benar empuk dan lembut banget.
Mars Perindo sama Nasdem ketar-ketir ngeliat ini katanya. Sama Jadi udah
Tapi ada angka vaksin lansia yang tadi disoroti oleh Pak Windu.
Kita akan melihat ada atraksi apa di 2,5 tahun sudah kita lewati.
Sedangkan untuk motor trail cenderung memiliki ukuran rem cakram yang lebih kecil.
Karena tindak pidana di bawah 5 tahun.
Bahwa ini kondisi real bangsa kita seperti ini. Ya, pasti Pak Gatot.
Kalau fokusnya mungkin kemarin-kemarin pemainnya, pelatihnya udahlah ya.
To mislead other people, and they might do this for a joke or they might do it to push a political.
Belajar dari bulan Juli, kesiapan oksigen sudah ada penambahan juga baik untuk tabung maupun oksigen.
Many of our artists, including myself, we start off differently.
Kalau saya hari ini cukup ke perumahan di Bojonggede Bogor saja.
Sementara di sini sinyal itu ada di kabin, itu butuh sangat sangat penyesuaian.
Rumah warga terbakar, namun tragedi itu mengubah keadaan di Gang Venus.
Tapi posisinya ke sini, jangan ke sini.
Itulah pokoknya mah kayak kemarin-kemarin begitu sebelum kebakaran kayaknya sumpek.
Nah, setelah dengan berbagai macam penekanan.
Bangsa dan negara kita telah menapaki berbagai persimpangan krusial.
Meskipun sudah mengatakan, sebagian mengatakan gembira.
Narasumber bagus-bagus ya udah diambil tuh sama Mas Said. Enggak.
Seingat gue ada internship satu tahun.
Mau harus, aku di Semarang kan ini posisinya, sedangkan fisioterapisku itu ada di Jakarta.
50% koalisi Pak Prabowo.
Mas juga nggak perlu berpura-pura jadi saya yang saya menikah.
Karena durinya ini loh tajam sekali.
Itu kira-kira progresnya apa prosesnya gimana sih Pak?
Kita dua-duanya ngelihat masalahnya.
Nah itu sebenarnya emang gak sengaja atau ikut-ikutan aja Kak waktu pertama tuh Kak?
Pemerintah daerah sebetulnya untuk pelatihan pelatihan penanggulangan bencana kebakaran ya.
Meresmikan pembentukan Provinsi Papua Selatan, Papua Tengah, dan Papua Pegunungan.
Dari tes PCR-nya menunjukkan hasil positif COVID-19, tentu saja akan langsung diarahkan ke Wisma Atlet untuk menjalani isolasi di sana.
Koalisi Pejalan Kaki itu kami bentuk dulu.
Yang pertama, kita bisa melaporkan langsung kepada pihak kampus.
Sekarang gini, logikanya.
Nah, di episode sebelumnya gue ngobrol
Sebaiknya ya seenggaknya punya anak lah satu atau dua.
Bisa teman, bisa keluarga, atau bisa saja perangkat desa sehingga perlu pencocokan.
Memang kalau kita lihat proses untuk dipilih.
Yang mungkin saja nanti akan dikeluarkan oleh pihak produsen?
Nah, saya berpikir karena fenomena tadi, prestasi Dita yang cukup di recognize di Korea Selatan ini, kemudian menjadi kebanggaan bangsa Indonesia.
Jadi kadang-kadang jalan-jalan, kadang-kadang dijemput ada pakai motor gitu.
Katanya gampang nih Pak De, agak susah masih ya. Kita ketupat sama rendang.
Salah satunya adalah Pantai Tanjung Setia.
Internet bisa menjangkau ke wilayah-wilayah terpencil, terluar, terdepan di Indonesia, sehingga isu pemerataan atau coverage ini bisa diatasi oleh teknologi seperti Starlink gitu.
Harganya dapat mencapai 15 sampai 18 juta rupiah. Tapi jika sudah memiliki motor bekas, pemilik bentor dapat
Dengan hiasan lampu yang menyala.
Urusan agama di atas segala-galanya, dan itu kemudian bisa menafikan semua yang menjadi kesepakatan hidup bersama gitu di bumi Nusantara.
Walaupun waktunya sudah sangat.
Di mana biasanya ya mobilitas meningkat.
Dan cerita budaya menenun itu akan diteruskan ke generasi berikutnya.
Salah satu wilayah yang
Ini sebenarnya kalau kita jalan dengan kaki tanpa alas.
Dengan model politik yang baru.
Ganjar Pranowo dan Mahfud MD kelihatannya begitu ya.
Mukroni menambahkan ada peluang untuk menaikkan harga makanan di warteg.
Nah, ini kami pertanyakan mutunya seperti apa.
Juga harus secara ekonomi harus bisa.
Meski hemat biaya dan praktis, suhu ruangan sering kali menjadi masalah rumah kontainer.
Justru saya khawatir ketika Sandi keluar dari Gerindra, kebintangannya itu akan hilang.
Jadi itu yang mudah-mudahan kami mohon bisa dipisahkan untuk pelayanan di rumah sakit.
The best things we can do is if we currently are using gas for our cooking and heating, getting off gas and onto electrical.
Mungkin boleh dibilang suara saya mungkin.
Dan partisipasi kemudian dilakukan.
Ada satu aspek lagi, Mbak Desi, yang juga perlu dipertimbangkan oleh pemerintah.
Dan salah satunya iklim tropis dengan kondisi suhu dan kelembaban tinggi seperti di Indonesia.
Ada juga yang memberi uang.
Sehingga nanti peraturan menteri peraturan menteri itu dicabut.
Sekarang kita buat alas bambu untuk dudukannya.
Bahkan tradisi Perang Pandan digelar setiap tahun sebagai wujud penghormatan kepada Dewa Indra.
Emang prospekannya kurang bagus di klub itu ya sebelumnya atau gimana?
Di Taman Maju Bersama Pejatian Pasar Minggu, Jakarta Selatan.
Tapi lebih suka aja gitu yang apa kayak kontak fisiknya banyak gitu ya.
Dan saya nggak cuma sendirian, ada rekan-rekan saya, ada Rifda.
Sehingga ini juga cukup membuat wilayah yang sempit ini juga begitu sesak kendaraan.
Terhadap yang sudah lebih dari 6 bulan mendapatkan vaksin.
Perilaku pelaku usaha jasa keuangan.
Supaya ini tidak berulang.
Susu itu kalau kata bahasa, kalau beras ini bisa ngutang.
Tapi yang lebih mengkhawatirkan lagi itu adalah kekerasan yang bentuknya kekerasan seksual.
Cita-cita nanti kalau saya sudah pensiun.
Gitu ya, cuma hari Senin. Ya udah cuma bisa dua kali doang. Berarti dua season doang, dua seri lah.
Jadi ya Singapura adalah.
Penasaran sih, antusias banget warga di sini juga ikut meramaikan acara ini.
Sangat hati-hati dan sekarang ini hampir tidak ada.
Penyebaran informasi yang salah pun ikut berkembang.
Yaitu mulai pukul 6 pagi hingga 10 malam setiap harinya.
Nah, proporsinya saat ini JN1 sudah hampir 40 dan sampai dengan 60% dari surveillance genomik yang kita temukan.
Seperti AC, kalau kamar kita besar dan AC-nya kecil ya nggak dingin.
Dan dijerat pasal 245 Junto 244 KUHP tentang peredaran dan pembuatan uang palsu.
Kalau menurut saya pas kemarin sebelum tahun baru itu ramai banget.
Ini hari plus 3 Lebaran sudah di sini.
Menurut Mr. King, pria sering kali mempelajari ekspresi emosi yang tidak pantas.
Harga wajar di konsumen.
Saya setuju dengan Profesor barusan bahwa memang.
Memperlambat pergerakan bisa itu menuju ke seluruh.
Ah, bener. Orang tua juga anak yang main basket juga lepas-lepas aja ya udah dah.
Well, soalnya waktu itu kan aku SMP kan itu, SMP ya masih demen-demennya basket gitu.
Dan pemerintah kita juga semakin memberikan fasilitas untuk pejalan kaki.
Bukan disalahgunakan oleh yang berkendaraan motor.
Terakhir dan juga mungkin pesan dari Pak Aris sebagai Kepala Badan Pangan Nasional.
Usai berperang, mereka kemudian megibung, sebuah tradisi makan bersama dengan duduk melingkar.
Penundaan dan saya rasa pengembangnya pada akhirnya akan menyelesaikan menurut pendapat saya.
Yang mereka tinggalkan di rumah, sehingga mereka sangat membutuhkan.
Dari plot tengah yang dia berikan.
Sebenarnya mereka juga ngomong hal yang sama.
So I and my colleagues who are working on the no side are.
Jadi papa mama nggak pernah keluar duit buat sekolah. Paling.
Di 2024, 2045 ke depan.
Namun ada juga loh menu makanan khas Betawi.
Iya, jadi kita terus ya memantau perkembangannya.
Jadi tidak mengganggu pelaksanaan tahapan.
Seluruh hasil produksi arang batok kelapa dikirim ke pedagang di pasar-pasar tradisional dengan harga Rp8.000 per kilogram.
Soal harga, tenderloin di sini memang terjangkau.
Kenapa lu gak mau nerusin di Bali tuh?
Diperkirakan turun ya ke 4,5 dari sebelumnya 6,1.
Saya akan masuk ke masalah tata laksananya ya.
Beberapa saat kemudian mereka menginformasikan di aplikasi.
Karena kan seperti kita tahu orientasi e-sport.
Sekelompok warga mendatangi rumah yang dihuni mahasiswa salah satu universitas di Tangerang Selatan ketika mereka sedang melakukan doa bersama.
NFA mengatakan jika tingkat radiasi tidak diturunkan.
Dan mencampurkan ke dalam air yang mendidih.
Dan yang keempat, hasil audit BPKP menunjukkan armada KCI saat ini masih memadai ketimbang 2019.
Untuk membahas terkait kebakaran yang terjadi di Lapas Kelas 1 Tangerang,
Nah, itu adalah kotoran yang tidak masuk kepada paru-paru kita.
Dikarenakan partisipasi dari Saudi Arabia U23.
Klausul yang diberikan catatan pada hari ini, hari Kamis 16 Mei.
Dalam 2 minggu semua yang ada di situ sold out, sold out, Mas. Nah, cuman.
Nah, pedoman penanggulangan bencana sudah ada tahun 2000.
Kalau kemudian adanya revenge atau aksi balas dendam dilakukan oleh Iran, dilakukan oleh Israel.
Tunggu ya, baru saya bisa komentar lebih dalam.
Setibanya di bukit, mereka berdoa.
Dan di Sehari Menjadi kali ini kami hadirkan proses pembuatan kerupuk putih.
Dan Inggris mempunyai tradisi yang cukup kokoh, kuat, dan kukuh.
Kemudian saham berikutnya adalah Buka ya.
Terhadap apa namanya tindakan negara lain.
Calon penerima harus melampirkan salah satu bukti keterbatasan ekonomi.
Tapi yang penting begini Mas ya. Tahun.
Langsung saja yuk kita lihat perang pandan.
Yang tahan lama dan bisa dibawa dalam operasi militer selama berbulan-bulan.
Pokoknya segala sesuatu saya sudah tuangkan di sini, apa namanya, di surat itu.
Bahwa ada anak-anak dibawa oleh wisatawan check in ke dalam hotel.
Bapak ini kan juga salah satu exco.
Firm kekuasaan presiden bekerja.
Saya langsung produksi isinya, jelly dan isi-isinya.
Untuk memberikan pupuk itu tepat jumlah.
Walau kuah untuk tongseng identik dengan kuah gulai, tapi bisa juga loh menggunakan kuah soto sebagai alternatif.
Ya, sehingga mendapatkan kekebalan alamiah.
Dan khusus untuk tahun 2022 yang lalu, dari semua macam-macam kekerasan yang terjadi pada anak, misalnya ada fisik, psikis, seksual, eksploitasi, trafficking, penelantaran, lain-lainnya.
Jadi kita ingin POJK tumbuh berkembang.
Tips ini bisa membuat tubuh lebih sehat, rileks, dan mengaktifkan hormon kebahagiaan.
Dan cukup luar biasa sekali jika DJP Jawa Timur 1 ini mampu mencapai target.
Itu datangnya dari mana.
Nasdem sebagai partai politik yang demokratis menerima.
Dengan kondisi peserta yang beragam, pelatih dan terapis yang menangani kelas khusus ini membuat menu latihan dengan gerakan yang lebih sederhana bila dibandingkan dengan menu latihan bagi peserta non-disabilitas.
Tapi di tapaknya itu suka jadi nyeri misalnya.
Pengerjaan kereta api cepat Jakarta-Bandung sudah mencapai lebih dari 90%.
Dengan bakal calon wakil presidennya Gibran Rakabuming Raka yang menjadi pasangan capres dan cawapres terkaya.
Ini semua contohnya ini udah jelas gitu ya Pak.
Kepala daerah, oh kelompok ini, kelompok itu yang mesti kita sosialisasikan.
SMA nggak terkenal lah.
Kita akan bisa menghadapi persoalan ini dengan cepat.
Kemudian ada awan panas guguran.
Ibu sebagai saksi dan mungkin yang berada di samping Gus Dur terus gitu.
Ging, ini by the way, kan lu bolak balik Semarang tuh pas latihan tuh ya.
Sebagaimana perjuangan kita sejak pra kemerdekaan.
Di sini nggak tambah apa, pakai micin nggak, pakai minyak nggak gitu.
Terlebih buat aku cewek gitu ya maksudnya di sini.
Asam-asamnya. Terus yang saya suka karena sekarang saya makannya pakai ikan gabus, nggak berasa sama
Bayangkan, setidaknya pecinta Bichon bisa merogoh kocek hingga Rp500.000 untuk grooming satu ekor anjing.
Saya di tengah-tengah orang. Rame banget. Iya.
Karena kan zaman dulu kita tahu surfer itu kan dari Bali semua.
Sementara over capacity akan terus berjalan.
Artinya akan terjadi sama nggak seperti di sana?

Karena leher kan gerak kayak gini dan kulitnya mungkin lebih tipis.
Di sini ada sekitar 600 burung dari berbagai jenis, mulai dari burung hantu,
LPSK berharap majelis hakim dapat memutuskan untuk memerintahkan kepada jaksa.
Dan itu juga disesuaikan dengan situasi dari daerah kita melakukan penyelenggaraan acara.
Kita berharap bisa segera buka pintunya dan kita menjalankan kembali kegiatan kita.
Jadi pemerintah tidak menentukan harganya.
Baik, itu tadi laporan langsung dari koresponden CNN Indonesia Sufiani Tanjung langsung dari Tol Jakarta Cikampek.
Kekerasan seksual ini bentuknya macam-macam, termasuk dia pencabulan, pelecehan, persetubuhan, ya itu bentuk-bentuk.
Yang asing membuka di Indonesia.
Kera ini dia pindah dari suatu tempat ke tempat yang lain.
Pak, berarti dengan 15.000 tadi sisanya.
Kurang pasti. Pas aku lompat, ada orang masuk di bawah.
Mulai memperlakukan misalkan no flying zone misalkan.
Dalam proses 2,5 tahun.
Sementara itu, tertangkapnya Bupati Probolinggo oleh KPK pada Agustus kemarin menambah deretan nama sejumlah kepala daerah di Jawa Timur yang tersandung korupsi.
Karena sudah terlena dengan teknologi.
Lalu juga mitigasi bencana yang dilakukan.
Ya, karena sudah luar biasa, sudah penatnya selama 70 tahun lebih.
Menerima apa, menghargai perbedaan itu skornya sangat tinggi.
The impacts of climate change unfolding.
Semakin cepat lesi otak terdeteksi,
Dan prinsip-prinsip ini bukan formalitas.
Dan pasar yang ada di Solo nanti di Klewer.
Jatuh bangun di atas aspal sudah biasa bagi mereka.
Ada orang-orang yang terus mengingatkan gitu loh.
Tingkat inflasi ini jauh di atas target mereka yang 2% gitu ya.
Terkecuali pemerintah yang bisa berbuat.
Masuk infeksi loh nanti. Apaan sih? Padahal telinga aku juga lagi gatel banget nih. Lu beneran dibilangin nanti kalau
Punya calon sendiri melawan Ibu Khofifah gitu.
Di Kedutaan Besar Republik Indonesia di Seoul ini.
Di mana kita tahu yang 3 Manado itu sudah negatif ya.
Dan ini mengkhawatirkan karena si anak ini pasti sudah memiliki ya.
Ya, nah ini juga salah satu yang kita pikir dinantikan pelaku pasar dalam negeri juga gitu ya.
Ini catatan hitam yang saya kira menjadi keprihatinan nasional.
Setuju atau nggak setuju?
Alhasil proposal dari CRRC dan Jepang yang kemudian dikaji lebih lanjut oleh perusahaan.
Bukan berarti di sana tidak ada ya, tapi masih ada, tapi sudah lebih bagus sistem hukumnya.
Untuk keamanan nasional, baik itu juga data pengguna.
Bahwa ini menjadi salah satu tanggung jawab ya, pemimpin daerah.
Mulai subuh, zuhur, asar, dan setelah salat tarawih hingga dini hari.
Pemerintah dan juga KPU serta Bawaslu ya, Kang Saan ya.
Dan yang pertama sama sekali enggak. Ini udah beberapa kali dan aku gagal juga nggak cuma sekali.
Di bawah 150 ribu dolar.
Pada ibunya, pada bayinya.

Bahkan gue pernah ada pengalaman pribadi.
Kita hitung derajat Brix-nya berapa.
Bahkan di Oktober itu juga sebenarnya sudah ada penurunan.
Halo Sahabat Kata Data, ini adalah episode baru dari podcast Dapur Kata
Kementerian Perindustrian mewajibkan pelaku industri di wilayah DKI Jakarta.
Sehingga kita sama-sama membangun kepatuhan wajib pajak.
Nggak cuma di Indonesia, tapi semua, hampir semua mungkin negara di dunia.
Dan yang lainnya atau KJP seperti itu.
Barono, seperti yang tadi sudah disampaikan oleh Bupati Lumajang.
Iya, pas pas. Benar benar.
Sudah ada artis mungkin yang sudah menghubungi untuk minta disegerakan untuk melaksanakan konser musik.
Lu dari dulu emang mau HI atau gara gara ini?
Nah, yang kedua terkait dengan kualitas SDM.
Bahwa langkah yang bertujuan untuk membuat industri fashion ini lebih ramah lingkungan tersebut merupakan skema yang
Apakah ini nggak menjadi semacam apa ya, elemen yang membuat nanti akan sekat-sekat itu akan selesai?
Nah, ini karena ada faktor-faktor karena deposit, karena metabolisme kalsium yang sudah berubah, karena usia, karena faktor hormon juga gitu loh.
Kalau kita lihat di Jepang.
Semakin meningkat jumlah wajib pajak yang berpartisipasi dalam menyampaikan SPT.
Lantas, apa yang harus dilakukan jika sudah tergigit ular?
Jadi bicaranya secara komprehensif end to end.
Tapi kalau sedang hujan, apakah kerupuk tidak diproduksi?
Yang nentuin itu bukan daerah kalian kok.
Kehidupan ekonomi bola ini besar.
Dan bidang lainnya juga sudah termasuk dalam paket pembelian tersebut.
Malah saya kena. Mati Padahal habis lemes tadi ya, Pak. Nah, sebelum.
Rasa-rasanya waktu Popnas, zaman-zaman Popwil, Popnas, daerah-daerah kayak gitu.
Kalau kita ngomongin regenerasi 10 tahun yang lalu mungkin suram ya.
Pihaknya akan mengambil sikap untuk menindaklanjuti keputusan tersebut.
Kemudian untuk yang dilatih sendiri ada 72 tadi, di mana semuanya sebelumnya merupakan masinis KAI yang sudah berpengalaman.
Atau seseorang yang mereka lihat terakhir kali di wilayah wilayah tersebut.
Selamat malam, salam sehat.
Demikian tadi pendengar, rangkuman khusus Australia Explained.
Sepertinya yang saya tahu baru kali ini, Pak.
Maka apa pun yang dilakukan KPU itu akan disupport sepenuhnya.
Jujur aja, karena banyak akalnya lah.
Cuma kita banyak ajarin teman-teman siapa aja yang mau belajar dan kalau memang dia punya passion.
Dan di daerah-daerah itulah Pak Prabowo bisa menuai kemenangan cukup besar ya.
Saya sebel ngeliat muka pelatihnya itu nyebelin mukanya.
Jika mau diolah, tinggal dihaluskan.
Saya akan tanya ke Bu Lia dari Persi.
Kemudian berikutnya adalah platform ini harus juga diawasin oleh Kominfo.
Tapi tahukah Anda, dulunya kawasan ini merupakan area sawah dan peternakan sapi.
Nah, ini yang kadang-kadang kita beberapa kasus yang kemudian kalau itu tidak diikuti dengan baik.
Yang merupakan ahlinya dalam pengukuran kualitas udara khususnya di Jabodetabek.
Itu. Kemudian plus ditambah 4 orang lagi dari negara anggota tidak tetap.
Kayak mereka karakter-karakter aktor yang sangat talented.
Kalau kita kan kecil mau main di luar, manjat pohon, jungkir balik dan lain sebagainya.
Yang tidak bisa kita atasi dengan segera.
Terus yang lain ada yang mual memang.
Tapi ini bisa dijangkau oleh masyarakat luas dan ketersediaannya juga merata di Indonesia.
Siapa tahu ada jawaban jawaban yang berbeda.
Ya, oleh presiden-presiden yang dulu.
Dan ini juga akan sangat membantu untuk kita menghadapi Omicron.
Tapi di luar dalam konteks itu, saya lihat kemudian Amerika pun melihat perilaku Israel ini sudah relatif kelewatan gitu ya, sudah kelewatan.
Oh, fisioterapisnya SM. Oke.
Kalau yang besar 80 cm ya 4 hari sampai 5 harian.
Because I'm hoping we can get more than.
Sementara itu jika masyarakat yang tidak bisa datang langsung ke kantor pajak juga bisa melalui website DJP Online.
Jika nilainya semakin tinggi atau berada di angka 100, tentunya ini semakin membaik tingkat pemberantasan korupsinya.
Dari jumlahnya yang dibanding desa dengan dibanding urban itu berapa kali lipat yang bisa direkam di pedesaan?
Menjadi undang-undang norma baru.
Dalam agama Hindu adalah fleksibel.
Tapi kan sekarang banyak sekali air purifier, jenis-jenis air purifier ini juga kan perlu ya informasi dan edukasi yang mana yang mungkin kita merasa bahwa ini saya udah pakai air purifier, tapi ternyata menggunakan ini masih levelnya tinggi.
Atau getah telinga yang bertekstur lengket dan dinamakan serumen. Serumen berfungsi untuk
First class ada di gerbong 1 dan 8, business class di gerbong 7.
Ya udah banyak lah kita nonton cerita ceritanya Kak Arif.
Agar bisa melihat kegiatan Dita dalam menyanyikan Indonesia Raya.
Yang tadi saya bilang yaitu wakaf daripada Muhammad Yusuf.
Kalau gitu nggak bisa masuk konstitusi. Jadi kalau saya sendiri belum mengerti apa solusi. Iya, iya.
Kita kendalikan adalah pengelola-pengelola area publik itu.
Bahkan dalam kasus Tangsel ini, kalau kita lihat misalnya liputan-liputan terkait ini di platform YouTube misalnya, itu komentar.
Karena ini kecil lah, mungkin sekitar 300 sampai 500 ribu ton.
Memperoleh gambaran yang utuh.
Ketika divonis 6 bulan itu.
Gitu. Saya emang antusias mah I'm fine with that lah, nggak apa-apa lah. Kita kan sesama anak K-pop harus saling support.
Posisi Pak Prabowo agak lebih di atas kalau dia udah jadi presiden.
Nah, jadi penampakannya itu seperti ini ya.
Ya, awalnya berasal semua dari didikan orang tua ya. Alhamdulillah Umi Abah mendidik kita dengan sebaik-baiknya gitu ya.
Belasan ibu-ibu sudah sibuk mengerjakan berbagai pesanan kue kering konsumen.
Ini kan harus dikonsolidasikan.
Gue ngerasa waktu itu CLS juara gitu.
Dalam ini KPU, Bawaslu, DKPP, dan juga pemerintah, dalam hal ini Kemendagri.
Tapi yang paling penting adalah kita bergerak.
Di samping tentunya rasa persatuan dan kesatuan di Gerindra ini kuat karena ada Pak Prabowo itu.
Dari aktivitas fisik dan olahraga.
Iya, motifnya benang penyawatnya.
Habis mintanya seperti itu, nomor handphone, jadi mau nggak mau.
Bahwa per 1 Januari bahwa COVID-19 itu akan menjadi vaksin pilihan dan juga vaksin imuni program ya.
Saya sih juga punya apa namanya.
Maksudnya gini, mereka melarang aku waktu itu alasannya adalah karena aku pulangnya malam.
Nanti kita punya tim pemenangan, ketua tim pemenangan nasional.
Apakah nanti akan berpengaruh terhadap pelayanan misalnya BPJS?
Soalnya kan dari orang tua terdakwa sendiri terlibat kasus korupsi.
Kerbau itu dianggap suci oleh warga Tenganan.
Di 2018 sebagai contoh tingkat partisipasi.
Tapi terus kayak waktu aku lagi mempergumulkan hal itu ya, tiba-tiba dalam satu minggu itu kayak satu minggu berturut-turut.
Untuk melakukan penyelamatan atau pengiriman bantuan.
Bikin berbedanya kita bahan bakunya dari kaki sapi, Neng.
Ia mau memiliki anak ataupun tidak memiliki anak.
Dan komoditas energi yang merangkak naik ke atas.
Dari kiai. Siapa pun iya. Minta restu gitu dari kiai ya.
Kami harus menghitung profit marginnya.
Dan yang paling menjadi pantauan adalah Crazy Rich di kota Surabaya.
Jadi sambil nebar garam, ada doanya.
Akan membantu beban Jakarta.
Ketika matang, tampilan waffle ini berbeda dari biasanya karena warnanya menjadi hitam.
Profesi laboratorium kemarin ini telah mencoba mengajukan agar pemeriksaan cepat ini.
Harapannya gimana Pak ke depan?
Ceritanya si cewek yang bawa, cuma tanggung rem kali, nengol dikit.
Kakaknya bilang ustadznya nyanyinya cepet banget gitu. Tapi kalau berdakwah emang harus satu paket bertiga atau
Dalam sejarah demokrasi dan proses politik di Indonesia.
Kalau di sana tuh sekolah swasta tuh paling apa sih?
Mereka harus 1,5 sampai 2 tahun.
Rancangan kebijakan dan juga tata kelola distribusi dan stok beras saat ini.
Justru menurun 3 tahun terakhir ini.
Memberikan suara di tempat pemungutan suara mana pun di negara bagian atau teritori Anda.
Apakah Sandiaga Uno sudah menyampaikan apa alasannya untuk mengundurkan diri, untuk pamit begitu dari Gerindra?
Sebentar lagi film Perempuan Bergaun Merah akan menggentayangi bioskop tanah air.
Jadi ini sudah mulai dari Januari sampai dengan sekarang ini.
Merah dan hijau adalah warna berpasangan namun berlawanan.
Oke, baik. Saya terakhir ke Bu Nadia.
Kalau misalnya masih ada, silahkan dilaporkan ke Kemenkes.
Lembaga penyelenggara hitung cepat punya data hasil.
Meski demikian, cita rasa ini bisa berbeda-beda tergantung daerah dan peraciknya.
Dan bagaimana dengan keuntungan yang didapat oleh pedagang beras saat ini?
Nah, di sisi yang lain kita melihat kemudian.
Apa namanya, kaum pemilih muda itu.
Karena tenaga honorer sudah masuk dalam undang-undang.
Tapi aneh juga ya, kenapa gak dikasih tahu dari awal ya Chen ya?
Pengurangan jumlah emisi gas rumah kaca dan beralih dari penggunaan bahan bakar fosil ke sumber energi.
Mungkin bisa dielaborasi sedikit gitu.
Atau karena memang mereka tidak ada pembangunan infrastruktur yang dikhususkan?
Investment, and that's what we're really keen to.
Insya Allah Indonesia itu jauh.
Karena akan dilakukan kembali PCR, kemudian nantinya apabila memang dari pemudik yang kembali ke arah Jakarta itu
Jika lesi otak terdapat di titik otak yang berkaitan dengan jaringan gerak tubuh,
Ya, untuk nggak takut untuk mencoba.
Itu ya rata-rata sekitar segitu. 30
Di Jalan Tomat, Kelurahan Payaroba, Kecamatan Binjai Barat, Kota Binjai, Sumatera Utara.
Nah, selama ini kan sebenarnya kerjasama dengan pihak ketiga dalam hal ini masyarakat.
Kalau ngomongin soal pemahaman juga.
Ini kan memalukan membawa nama bangsa dan negara kok.
Sembari makan, boreh kemudian diusap pada bagian tubuh yang terluka akibat sabetan duri pandan.
Khususnya karena pengaruh genetik.
Tapi kalau menurut catatan dari Mbah Rono sendiri,
Berada tidak jauh dari Serabi Notosuman.
Nggak ada yang perlu dibanggakan dari itu.
Lumayan loh, smp tuh udah lumayan lah.
Mereka ditekan oleh kelompok yang lain.
Yang pertama bahwa Kementerian Pertanian tidak mampu melakukan produksi secara maksimal.
Terus kemudian kalau ada elastik perban dibebat ya.
Perekonomian negara apa pun itu tentu saja tidak bisa berdaulat.
Eh, Ging, tapi kan tadi lu sempet ngomong juga lu kan ya cukup berprestasi lah di sekolah kan, lu ranking 3 segala gitu.
Jadi tahap-tahap untuk mengenali grooming itu juga penting diedukasi kepada anak-anak kita.
Kapan ketika waktu itu bersama pasangan memutuskan untuk oke, child free gitu?
Untuk membuat jukut goreng, setelah dicuci bersih, selada air digoreng di minyak panas bekas menggoreng aneka lauk pauk.
Dan juga menyelesaikan sisa 30% sasaran vaksinasi kita yang belum tervaksinasi dosis pertama.
Di kebun Raja Buah ini, 17 durian varietas lokal dapat tumbuh subur dan berbuah lebat.
Saya kan tidak tahu jadwal di sebelah ya.
Dan harus dicapai nanti kalau menghadap presiden pada akhir tahun ini?
Menurut saya masih bisa membuat gaya Japandi-nya kelihatan.
Sementara di belahan dunia yang lain, demonstrasi dan seruan penghentian perang terus berlangsung di berbagai negara.
Ada cincau atau apa itu. Ada bobanya juga ya? Jadi berbeda atau sama nih menurut Kak Wiwi? Sama ya. Sama. Kalau es campur.
Budget tidak bisa segera dipenuhi 5 tahun ke depan.
Serta memiliki kemampuan mencengkram permukaan aspal dengan baik layaknya motor sport untuk lintasan aspal.
Karena memang ya pertandingan itu biasa.
Boleh dong saya jadi pegawai Bapak untuk melihat prosesnya, boleh nggak Pak?
Kalah tipis ya kayak kemarin ya? Waktu sparring ya?
Ini setiap tahun akan disediakan untuk kelompok-kelompok rentan tadi.
Berbagai cara dilakukan untuk menarik perhatian penumpang, mulai dari menawarkan tarif yang lebih.
Kalau yang di bawah namanya HPP.
Berarti lu sebelumnya sebelum operasi ini banget masih kaku banget dong? Atau sekarang juga masih kaku?
Kapan diverifikasi, kapan mulai disidangkan, berapa kali proses persidangan dibutuhkan.
Ketua PDI Jawa Timur. Iya, betul.
Yang ketiga, inisial S, laki-laki, umur 36 tahun.
Dan apakah mencukupi karena ini masih sebenarnya masih belum terjawab 100%.
Belum tahu, masih mikir kalau kuliahnya.
Di UPH udah nggak bisa kayak gitu, Kak. Oh, ya tapi.
Si Louis, Gloria, apalagi yang mungkin bisa compete basketnya. IPH. Oh.
Tapi saya lihat ada gerakan keinginan oleh pemerintah daerah untuk memperbaiki infrastruktur.
Karena memang diperkirakan tahun ini kemampuan pajak atau kemampuan konsumsi masyarakat akan menurun.
Pihak bank mulai bertanya kenapa nih.
Banjir melanda ibu kota Korea Selatan Seoul dan menewaskan 8 orang tewas.
Dan ternyata 3 tahun terakhir ini jumlah kekerasan yang dialami oleh anak-anak meningkat.
Apa kira-kira yang memberikan kontribusi terhadap tingginya? Jadi.
Sama sekali tidak ada tools untuk pemaksaan.
Mak, ini sehari itu jualan sampai berapa omset jualannya nih, Mak?
Ya, jumlah uang beredar biasanya masih terkendali.
Mimbar di sini terletak di pojok sebelah kanan.
Jadi kalau kita tidak benar-benar memperhatikan dengan kondisi-kondisi yang tertentu yang ada dalam tubuh kita.
Tidak sebatas itu tadi yang seperti saya bilang.
Tapi di samping kemiripan-kemiripan tersebut, perbedaan antara balap supermoto dan motor trail juga bisa dibedah.
Teori konspirasi yang menyatakan bahwa QR code yang menggantikan label pakaian ini.
Yang memiliki tujuh pancuran sebagai simbol tujuh dewi.
Mungkin Kak Arief gak dapet menit terlalu banyak juga kali ya kak ya, 2016 itu ya?
Karena kalau kita ini diberikan pasar bebas, tentunya warteg nggak akan mendapatkan harga yang terjangkau, Mas.
Padahal ya nggak, kita tidak perlu takut dengan itu gitu.
Bukan, bukan apa sih?
Ya gue tidak akan mencoba untuk merubah apa keputusan dia sih.
Saya kok yakin ya tetap akan ada orang yang terus memilih untuk punya anak gitu, karena tinggal bagaimana masyarakat kita juga terus bergerak lebih baik.
Lalu kalau di atas sendiri itu ada kubah-kubah.
Ini packagingnya itu dari aluminium foil.
Dan itu mau nggak mau kita harus mampu gitu ya memberikan makan kepada lapas rutan gitu loh.
Intinya memberikan dukungan yang penuh ya.

Masyarakat juga semakin mengeluh ya akibat kualitas udara yang semakin memburuk.
Bagi ibu dua orang anak ini, memilih menu yang bergizi jadi hal utama.
Yang orang dewasa tidak mengetahuinya, mereka bahkan lebih cerdas.
At least 1 tahun praktek jadi dokter umum.
Nah, sehingga yang terjadi kerja keras badan pegawaian daerah kan.
Karena akhirnya bisa ketemu sama fans Indonesia secara langsung.
Ini baru pertama kali banget nonton Perang Pandan.
Mulai dari 300 perak, 200 perak, tembus pada September ini sampai pada, sorry, Agustus menuju September sampai pada.
Sampai akhirnya Ibu bisa jadi apa? Masuk UNAIR jurusan politik.
Untuk yang manis, ada varian blueberry hingga cheesecake yang bisa dicoba.
Dan tidak jarang kita mendengar bahwa orang tuanya sendiri yang melakukannya, ayahnya sendiri misalnya.
Ya kan? Soalnya catatan gue nih udah gue catat semua nih tentang bisnis.
Pak, tapi kalau tadi dikatakan memang Jepang sendiri masih sangat terdepresi ya mata uang yennya.
Bahwa kita melulu menggaet artis ya.
Cuman memang itu reformasi itu dari dulu.
Cerita bener-bener. Ya ngepel ya apa udah.
Saat kembali ke desa, para dahe langsung bermain ayunan.
Dan itulah yang antara lain menghasilkan tambahan kursi.
Kita juga pengen inovasi sih ya, bikin waffle dengan warna yang lain gitu.
Kenapa 6 orang anak SD ini memperkosa anak perempuan yang masih SD juga?
Kalau Jawa non Jawanya itu kan lebih kepada capres dan cawapres gitu ya. Iya.
Kemudian Pak Prabowo memutuskan.
Di indeks pembangunan olahraga itu.
Karena oksigen kan jadi kayak sumber energi.
Itu tetap harus memprioritaskan untuk
Anggota lintas partai yang menginginkan peningkatan anggaran.
Kalau merah itu artinya kan udah bahaya buat orang sehat sekalipun.
Oke, kita presto kurang lebih selama 1 jam saja cukup.
Kalau sekarang sih banyak cucu-cucukan artis yang di Ketinang itu banyak sana juga.
Beda suku. Itu indah menurut saya.
Demikian dikatakan oleh Nevi Denham.
Lebih baik kita serahkan ke mekanisme pasar.
Setelah dipotong dan direndam, potongan dari buah sukun ini kemudian.
Dan warga secara bersamaan gitu.
Pasal 15 yang menyebutkan bahwa ada penambahan kata efisiensi.
Atau guru-guru di lembaga-lembaga khusus.
Piot ya. Iya, ini semuanya dikalibrasi dengan cara yang bagus sebelum keluar.
Padahal kalau dilihat tayangan itu tidak ada kesengajaan, termasuk misalnya kasusnya Rizky Ridho.
Tapi kalau kita tidak bisa ya memenuhi kebutuhan pokok prinsip ini.
Kalau susu ngutang dari mana? Ke siapa?
Kita mulai bicara tentang efek jangka panjang.
Udah lah macam-macam lah pengalaman yang di Filipina lah gitu kan.
Tapi lu nyoba negeri berarti gini?
Sementara kriteria pembeli yang berhak untuk mendapatkan manfaat dari kebijakan ini.
Dari tingkat inflasi di zona Eropa sendiri gitu ya.
Sehingga negara itu ya independen satu sama lain.
Kalau diambilnya mah pas udah di rumah adik.
Pada awal tahun 2000-an, hampir seluruh warga Kampung Gelonggong berprofesi sebagai perajin bambu.
Sebagai orang yang punya kontribusi besar.
Jadi bawang putih bukan kita nggak bisa.
Tadi kita kan hari ini ada 3 PKPU, 2 Perbawaslu, 2 peraturan DKPP.
Di mana ada Gus Dur, saya terkonfirmasi.
Kalau Anda sudah siap itu, insya Allah apa pun pilihan Anda, Anda akan bisa tetap lurus.
Oke, tapi pas sebelum balik lagi latihan bareng ini, berarti Kak Arief emang balik ke rumah sebelumnya berarti?

Agar bergerak ke tengah laut dengan menggunakan tali tampar.
Masih ada satu proses terakhir, namanya menyeset.
Rafael Alun Trisambodo, terdakwa kasus penganiayaan terhadap David Ozora.
Masyarakat luas, terutama pelaku usaha jasa keuangan yang
Kalau pemerintahan itu biasanya kebijakan.
Karena kita juga melihat bahwa artis-artis ini atau teman-teman artis, teman-teman atlet.
Nah, pendengar, itulah tadi sebuah rangkuman yang disusun oleh Biwa Kwan untuk SBS News.
Bernama Said Hasan Ali Al-Husaini.
Jadi kalaupun yang sisa 10 persennya akan menjadi K-popers juga gitu ya.
Mas. Oh, tinggi juga ya Pak ya.
Transparansi produk tadi saya sampaikan itu kan.
Dulu pernah minta sekolah lain, tapi jauh. Jadi akhirnya masuk Gloria.
Gue udah latihan mati-matian.
Sebelum pandemi, pemilik usaha kerupuk mampu memproduksi 20 ribu kerupuk sehari.
Menarik nih soalnya Lea sama Michelle tuh terkenalnya kan gara-gara 3x3 juga ya.
Dan juga kenapa mereka.
Dan untuk memenuhi itu pertumbuhan Indonesia mungkin harus 10%.
Statementnya juga tegas mengatakan.
Jadi, mengapa kesehatan mental dan kesejahteraan pria itu penting?
Karena kalau banyak pedoman yang ada ya.
Kenapa si consumer mesti terus melanjutkan pembayaran?
Juga punya manfaat bagi lingkungan.
Ada surat permohonan maaf dan lain sebagainya.
Tetapi kita harapkan ya virulensinya memang tidak sedahsyat Delta.
Itu sekarang ini lagi tidak bagus saja dalam menghadapi masalah-masalah ekonomi.
Dokter-dokter spesialis di luar negeri itu.
Untuk bisa memperkenalkan diri kepada masyarakat.
Oh, yang campaign nya dilakuin sama si Bonville sama Dimas?
Kalau di klub yang sebelumnya nggak pernah ikut kayak kejurda-kejurda.
Jadinya nambah rasanya aja sih.
Nah, ini yang harus kita juga harus ada penekanan tertentu.
Hal ini membuat banyak warga tertarik menanam bibit singkong itu untuk ditanam di sawah mereka.
Terus kalau ada kebanggaan tersendiri nggak kalau bekas lukanya ada banyak gitu atau gimana?
Tetapi fakta di lapangan sudah mulai rame, sudah mulai tidak wajar dan sudah mulai meresahkan.
Jadi satu di bulan-bulan ini.
Apa namanya yang tadi saya sebut ya kan.
Dan seperti apa cara OJK akan menyelesaikannya gitu ya.
Bukan hanya ombak yang di sini, tapi menikmati ombak yang ada di Bali lah atau di tempat yang lain.
Bola dulu baru pindah basket gitu gitu.
Menurut Mas Ep, Pak Jokowi itu lebih cocok di Golkar.
Saya merasa saya jadi orang Tenganan itu orang pilihan.
Memang coffee enthusiast dan aku K-pop enthusiast dari 2006.
Penduduk Indonesia mendapat cap paling malas berjalan kaki di antara negara lain.
Supaya apa? Ketika nanti.
Barusan saja kami dapat informasi.
KAI Komuter juga melakukan uji hingga 4.000 km tanpa gangguan.
Kemudian sejak gugatan itu dimasukkan, ada regulasi yang mengatur tahapannya.
Nah, memang itu adalah kebijakan jangka pendek.
Karena itu, saat yang berharga ini.
Partai-partai koalisi yang mendukung Prabowo Subianto dan juga Gibran Rakabuming Raka.
Adapun orang Minang mengenalnya sebagai kerupuk jange.
Ada skalanya yang beda-beda.
Tapi kalau saya lihat ya, ini saya bandingkan taruhlah dengan Jakarta atau kota-kota besar lainnya.
Ketentuan tersebut tertuang dalam Surat Edaran Menteri Perindustrian Nomor 2 Tahun 2020.
Bahkan untuk Indonesia Emas 2045 bisa kita lakukan.
Untuk memperbaiki seluruh aspek kehidupan kita.
Yaitu salah satunya bahwa ini akan menyatukan atau bringing together itu tadi.
Sebetulnya kenapa sudah berkurang itu karena ada upaya yang dilakukan oleh pemerintah gitu.
Belum baik, makanya kita harus jadi baik ya.
Udah 20-30 tahunan lah.
Pengolahan menjadi nilai tambah.
Jadi sampai saya udah setua ini, udah hampir 50.
Untuk mencari solusi sementara anggaran belum tersedia.
Sebenarnya ada sumber-sumber kalsium kan banyak ya.
Memotret pesepeda diakui Ananda memiliki kesulitan tersendiri.
Race di Jakarta ini sekaligus menjadi seri pamungkas dari total 5 kota penyelenggara.
Berbahaya jika telinga dibersihkan sendiri dengan media tertentu seperti cotton bud. Kotoran justru
Dan juga mengingatkan si kota kabupaten agar lebih masif membangun fasilitas bagi para pejalan kaki untuk bisa memproteksi para pejalan kaki. Baik, dan
Ini gurihnya sangat terasa, terutama gurih dari ikan ini.
Are more open to actually.
Import sebagai alternatif terakhir.
Anak-anak walaupun kondisi.
Yang pertama yang disebut sebagai gagasan.
Sang ilustrator mengobservasi penumpang baik di dalam gerbong maupun yang sedang duduk di peron.
Seperti risiko penyakit asma mulai makin meningkat atau orang yang sudah punya penyakit asma.
Misalnya kalau penggilingan padi, konsumen pengennya murah terus.
Sayang sekali saya tidak bisa melihat Profesor Barbara dan Dr. Henry Baiquni. Silakan Pak Teddy.
Jangan sampai sekarang rame ya kan.
Driver just mark it as a picked up, but still.
Kabupaten Gunung Kidul ini terkenal sebagai lokasi Gunung Api Purba Nglanggeran.
Terus rupanya Pak JK sudah baca.
So, of course we'll see the legislation, of course we'll make our decision.
Setiap goresan luka adalah persembahan. Tanpa amarah, tanpa dendam.
Ya bisa-bisa kita nanti pada bangkrut.
Berdoa, membasuh muka, berkumur, dan mandi adalah tahapan melukat yang umum dilakukan oleh umat Hindu di Bali.
Jadi memastikan interoperabilitas layanan dalam memenuhi kebutuhan yang melengkapi jaringan terestrial nasional.
Jadi saya tetap harus kerja keras. Iya, Bu.
Saya berulang-ulang mengatakan itu di mana-mana.
Dari mulai rasio-rasio keuangannya.
Tadi kan Bu Lia soalnya menyinggung, artinya memang yang belang bonteng ini tidak cuma harga.
Umur 15 tahun, nah itu udah pertama kali.
Sekalipun Mas Pratik pasti nggak nyaman juga bacanya.
Intensitasnya dalam seminggu ya.
Kita siapkan yang lansia di ibu kota provinsi di Semarang.
Sehingga tidak perlu lagi kita mencari hipotesa, asumsi, ada hal lain.
Atau dia merasa menjadi orang yang mungkin tidak diakui dengan di lingkungannya gitu.
Canberra dan juga mungkin ada lagi, apakah Profesor Barbara Hartley sudah berada di jalur, Ibu?
Victor Pangaribuan, Muhammad Wahyudi, Jakarta.
Sanitasi kerap kali menjadi salah satu problem utama yang muncul ketika tinggal di kawasan permukiman padat penduduk.
Jadi sebenarnya ini asik, cuma kalau yang nggak biasa harus.
Karena kan ya kita nggak bisa perform kan jadinya.
Yaitu Dewan Pembina punya kekuasaan besar.
Anda melihat kebijakan dan juga langkah-langkah yang diambil pemerintah.
Dan ini jangan sampai anggaran digunakan ya akhirnya sia-sia gitu loh.
Kembali Anda mendengarkan Abbas Talk Season 3.
Nah, saya jadi ada ketertarikan setelah melihat mereka bermain surfing di Pantai Cimaja.
Dan ini jujur saya harus berterima kasih kepada Liga 1 ya. Dengan adanya dihentikan ini kan berpengaruh sekali terhadap finansial teman-teman ini.
Masyarakat bersiap, vaksin mulai berbayar 1 Januari 2024. Tapi sekali lagi kita harapkan tren COVID-19 di Indonesia bisa menurun.
Makanya rada bingung waktu itu masuk sekolah inter, apalagi ada bahasa Mandarin, aduh.
Privacy atau ruang waktu pribadi untuk anak.
Prosesi itu berjalan syahdu.
Senator Partai Nasional Matt Canavan yang mendukung kampanye tidak.
Nah, bagi yang belum sarapan, mungkin Jalan Surya Kencana Bogor, Jawa Barat bisa menjadi pilihannya.
Tapi ternyata ada ilmunya juga kalau kita jadi jalan kaki itu kita harus tahu ya jaga posturnya.
Jadi mencret, kurang sehat gitu.
Supaya jangan sampai ini betul menyebar di dalam masyarakat.
Pedagang makanan lauk pauk siap saji ini berencana menaikkan harga agar usahanya tidak merugi akibat melonjaknya harga sejumlah komoditas pangan.
Ibu ngasih semangat gitu.
CNN Indonesia Plus Minus menemui Alissa Qotrunnada Munawaroh Wahid atau Alissa Wahid, putri sulung Kiai Haji Abdurrahman Wahid atau Gus Dur.
Nantinya, foto-foto ini akan diunggah ke akun media sosial sehingga pelanggan bisa memilih foto mana yang ingin dijadikan koleksi.
Saya mah benar-benar itu mah lebih diberi kasih sayang sama keluarga.
Dan kita tentunya dari kegiatan ini.
Dan Pak Arief, kalau kita bicara dengan Pan.
Penting sih kalau menurut aku ya, karena si anak bisa jadi lebih konsentrasi di sekolahnya.
Dan bagaimana kita berharap bahwa mulai dari sejak dini.
Indonesia menjadi tuan rumah penyelenggaraan.
Terus kemudian dia akan memompa sebenarnya sirkulasi darah kita.
Luhut Binsar Panjaitan menginstruksikan.
Padahal tadinya pasar berekspektasi ada 3 sampai 4 kali penurunan tingkat suku bunga.
Untuk digunakan saat perang nanti.
Udah melihat bahwa ada dua wajah yang berbeda dari seorang Joko Widodo.
Iya, soalnya gue tadi yang riset kan.
Terus dari situ saya melihat ada turis asing.
Di Indonesia ada satu tradisi yang belum berkembang.
Banyak orang tahu lah tentang basket Indonesia gitu.
Yang paham betul level kompetisi seri A, seri B, dan seri C.
Seri kemarin-kemarin gak pernah main mulu, kasian dia.
Sama basket gitu kan? Iya, suka basket.
Pantai ini memiliki ombak yang tingginya dapat mencapai 6 meter dengan panjang 200 meter.
Sehingga saya putuskan pada saat presiden datang, dia orang yang tepat yang mungkin bisa kami tampilkan.
Namun yang paling diburu warga adalah durian mentega.
Kalau Tritunggal kan setahu gue emang langganan DBL Jawa Tengah dia kan sebenarnya kan.
Terminologinya tidak hanya lapangan.
Angkot ini menggantikan oplet dan bemo yang kondisinya usang dan sering bermasalah.
Masukan yang cukup menarik ya Bu ya.
Ya paling gorengan biasa lah ya.
Dan kemudian ketika melihat VAR dianggap tangan Rizky Ridho melakukan sikutan kepada pemain Qatar.
Kita cukup dan PAN akan itu mau.
Karena itu, ratakan dengan alat khusus agar jangan sampai kedelai saling menutup.
Berbicara soal kopi, kopi ternyata memiliki sejumlah manfaat.
Jadi deklarasi-deklarasi kemarin yang terjadi saya rasa merupakan bentuk dari refleksi kepercayaan mereka terhadap Pak Prabowo.
Karena ada BPOM, ada Majelis Ulama yang menjelaskan begitu.
Ini juga belajar daripada kasus pada saat pandemi ini ya.
Saya sendiri kalau ditanya sudah siap, saya siap. Saya tahu apa yang mau saya pilih.
Dengan vonis 7 tahun penjara atas kasus jual beli jabatan, kemudian 4 tahun penjara atas kasus gratifikasi dan TPPU.
Karena istilah saya nih pakai bahasa gampang.
Sepertinya kurang ya kalau belum mencicipi minuman khas Bogor.
Nah, tapi waktu aku masuk SMA, nah ini puji Tuhannya ada DBL bikin regulasi baru kalau anak beasiswa basket itu nggak boleh ikut DBL. Kan
Yang akan muncul menjadi fenomena perempuan Indonesia.
Kalau bisa, ini permintaan saya sebagai pelaku pasar.
Nah tadi saat ini saja kan mungkin distribusi vaksinnya.
Dia harus mematuhi putusan DKPP. Artinya dalam 7 hari mereka memang harus menindaklanjuti putusan DKPP.
Apa tuh? Yang jumper tuh bagian apa? Pinggang ya?
Kalau dari Kemenpora melihatnya?
Kemudian ban yang digunakan adalah tipe ban jalan raya dengan tapak ban belakang lebih besar.
Setauku sekarang DBL udah free atau belum ya? Udah setauku.
Semakin riuh, semakin menarik meskipun lokasinya tidak instagramable.
Lereng Gunung Semeru di Lumajang memiliki tanah yang subur.
Saya tidak tahu seperti apa nanti Jokowi akan mempertarungkan pengaruhnya.
Angkot dinilai usang, tak mampu mengikuti perkembangan zaman dan mulai ditinggalkan.
Di sini produksi tauco dilakukan setiap hari dan masih secara tradisional dikelola generasi keempat.
Kan.
Medical Emergency Rescue Committee atau MERCY melaporkan dalam beberapa waktu terakhir.
Dia pasti akan memanfaatkan utang budi Pak Prabowo ke Pak Jokowi.
Berlangsung. Kira-kira ada
Jadi kalau di tempat ini pembuatan tauco sekali merebus itu bisa 1 kuintal ya Pak ya?
Baik, kita akan tunggu apakah keran bantuan akan dibuka sebesar-besarnya dan disalurkan ke warga yang berada di Palestina.
Supaya tadi kita lebih rata dalam hal vaksinasinya.
Tidak akan bisa apa-apa kalau
Tantrum berbeda dengan temperamental.
Adalah sesungguhnya pengakuan atas hak dasar.
Jadi memang kalau dulu kita tahu bahwa vaksinasi COVID-19 itu sebagai salah satu upaya untuk penanganan pandemi, bukan termasuk dalam kriteria imunisasi rutin.
Nah, banyak yang takut sebenarnya, Mas.
Di saat dia dewasa muda kan, dewasa muda sudah terkena dengan fungsi yang tidak baik tadi, rentan terkena penyakit, sehingga di usia dewasa yang itulah yang menyebabkan bisa muncul penyakit lebih dini dan kematian yang lebih dini.
Tapi jumlah ini, dan jumlah ini kan sangat tinggi.
Nah, kalau yang suka bikin kopi tapi pakai coffee maker.
Babak satu kita leading 2-0, Pak. Ya.
Tapi kenaikan bunga yang sangat tinggi dan periode panjang itu.
Oh enggak, dia pakai jersey sekarang.
Yang hari ini mudah-mudahan punya tiket untuk menjaga masa depan Indonesia yang berkelanjutan.
Untuk siang hari ini, walaupun waktunya sangat sempit, saya ingin mengangkat yaitu masalah Voice to Parliament.
Mungkin kan Bang Sandiaga Uno sempat mengatakan atau hanya menyerahkan suratnya, apakah ada kisi-kisi yang disampaikan pada saat menyerahkan surat tadi?
Kalau buat Flying Wheel, itu Flying Wheel udah ngejar Michelle dari.
Sekarang sudah turun menjadi 15%.
Ada harapan yang selalu dirawat supaya bisa maju untuk 2024.
Per hari ini Bu, tercatat ada berapa kasus aktif yang tercatat di Kementerian Kesehatan?
Jadi lebih kepada rahasia dapur lah.
Porsi sate kakul berisi 10 tusuk dibanderol seharga Rp25.000.
Itu dibuat dengan sistem tapak dara.
Lebih ringan. Terciptalah bentor atau becak motor. Om, saya mau naik bentor, mau keliling-keliling.
Sebelum pengiriman raga melalui pembakaran jenazah dilakukan.
Dari perumusan data yang disiapkan oleh Badan Pangan Nasional.
Lutut itu biasanya diapain?
Mereka bersalaman dan saling memaafkan.
Asal-usul nama Kuningan tak lepas dari sejarah Kabupaten Kuningan di Jawa Barat.
Ya, karena sekali lagi bahwa Omikron ini bisa di.
Masih belum, rapatnya masih berjalan ya.
Ayo, ayo, siapa yang mau puding jelly dalam buah kelapa ini?
Itu meyakinkan konstituen Muhammadiyah untuk bersama-sama kita.
The limit conservatively. So there's nothing to
Partai demi meraih suara gitu.
Ada 4 lapis kue yang disusun dalam melon.
Bagaimana strategi yang akan dilakukan? Kita akan kembali membahas soal varian Omicron setelah ditemukan di Indonesia bersama dengan dua narasumber.
Masjid Jami Kalipasir menjadi simbol keharmonisan antar etnis dan umat beragama.
Perpisahan Anies ini bisa dibilang.
Semua hal ini harus direncanakan terlebih dahulu agar bisa mempertahankan estetika bentuk kontainer.
Bagaimana kebijakan yang diharapkan bisa win-win solution nih Pak Isi?
Ya, gue pertegas nih. Harus, kenapa?
Tapi lu selama ini dari Maret ini kemarin kan pandemi Maret ya?
Yang penting adalah fokus bahwa sebaik-baiknya manusia adalah manusia yang bermanfaat.
Kalau namanya dulu dibilangnya 1000 angkot,
Seperti fokus dengan cita-cita atau hobinya.
Iya, dipromosikan atau dia sebagai perekrut bakat ya kan dari sebuah televisi. Jadi kami lagi mencari anak-anak yang berbakat, tapi kami butuh ngecek bagaimana situasi tubuh Anda gitu-gitu lah.
Mereka sudah berhasil diselamatkan dan ditempatkan di pengungsian.
Dan ini sebenarnya tujuan kita.
Karena apa? Karena kita belajar dari pada saat pandemi kemarin, di tengah situasi pandemi aja vaksin itu menjadi satu hal yang sangat sulit sekali untuk bisa kita fahamkan kepada masyarakat.
Alias 4 in 1 di DKI Jakarta.
Vihara yang berusia lebih dari satu abad ini.
Ya, ada anak buah Gus Dur yang.
Sama 78 ini kan sudah di atasnya standar WHO 60% ya.
Karakter Semeru ya gitu-gitu saja.
Dan kalau kita lihat secara ekonomi BUMN sendiri secara menyeluruh kita sepertiga kekuatan ekonomi.
Bedanya, gogos diisi ikan tuna, bukan ayam seperti lemper yang banyak dikenal. Hidangan dobo juga ada.
Pasha dari artis menjadi politikus sekarang sudah boleh dibilang sudah hampir 360 derajat.
Itu aku jadi yang paling tua. Jadi kaptennya yang paling tua, terus kayak harus ngayomin adik-adik, bener-bener semua berubah kan ya.
Bawang bombay, cabai, dan jengkol yang sudah direndam dan dipotong sesuai selera.
Lebih di atas ratusan sih sebetulnya.
Nah, begitu lihat saya, please sit there gitu. Jadi akhirnya I learn a lot ya, mulai saya belajar juga di sana. Jadi suatu ketika, ini yang sangat mengesankan, saya diundang balapan onta. Dan
Kemudian juga yang lain bentuk lainnya di beberapa tempat, terutama otoritas daerahnya langsung menyalakan sirine peringatan.
Cuman tetap ada kan, misalnya si spreading the virusnya gitu.
Dan tentu saja. Nah, let's say.
Tapi itu tadi yang perlu kita perhatikan.
Itu harus daftar? Iya.
Emang niatnya sendiri kan memang tadi untuk orang tua.
Termasuk PT Starlink Service Indonesia.
Bisa langsung ke kantor pajak atau bisa juga dengan cara yang lebih mudah, yaitu bisa melalui website DJP online.
Maka termasuk kampanye kaos saya ini, Pak.
Animo masyarakat masih belum maksimal gitu ya.
Jadi Emang lebih banyak barriernya sih perempuan tuh. Iya.
Mudah-mudahan dosa mah itu ditanggung si pelaku.
Tadi yang guru, yang dosen, Pak saya kapan, Pak saya kapan.
Mulai sekarang ada baiknya mungkin di Jenpas.
Dan ini tidak dibantah oleh para pihak Koalisi Indonesia Maju.
Jadi dengan adanya data ini, kita ada dua hal yang bisa melakukan.
Tapi jadi klop gitu. Jadi maksudnya nggak jadi saingan, jadi gimana gitu, malah saling mengisi gitu.
Jadi makanya market conduct itu dari awal.
Dan ini juga menjadi momentum untuk para korban pejalan kaki ya yang meninggal dunia 14 setiap hari di Indonesia.
Jadi kita banyakin fokus di latihan sih tentunya.
Oh, berarti udah sekarang udah lancar nih ya?
Lamanya bukan main, lama banget itu.
Adik kebetulan kerja di Surabaya kan waktu itu.
The future, and we can build a better future.
Jadi ini adalah alat pengukur kualitas udara di dalam ruangan.
Berarti solusinya adalah aku ngomong ke pihak coaching staffnya Sahabat, ke Coach Wiwit gitu ya.
Oke, jadi 30 menit per hari berturut-turut.
Mayoritasnya kalau di Bali mayoritasnya Hindu, kalau di Nusa Tenggara Timur misalnya.
Kakak baru sekali. Apa tuh? Apa?
Bahkan kadang bosen juga nih.
Saya sudah berterima kasih lah kepada Yang Maha Kuasa.
Dan Sesko AU Marsda TNI Minggit Tribowo mengatakan 9
Itu kan bahkan Bu Retno Marsudi sempat berpuisi dan seterusnya.
Dan anak dan keluarga-keluarga di pedesaan itu mempercayakan ya anaknya 100% kepada lembaga-lembaga pendidikan dan tidak menaruh curiga sedikit pun kepada institusi-institusi yang terhormat tersebut.
Karena itu kita mentaati kesepakatan bersama itu gitu.
Instansi di Jember, orang-orang kerja juga udah mulai masuk.
Can tell from their furtiveness or their weird demeanor or sweaty palms. You might.
Meskipun ada peluang di dalam undang undang yang baru ini.
Jadi bisa ditanam bambu dulu.
Karena minat e-sport di seluruh dunia cukup tinggi.
Di timnas. Vietnam paling ngeselin, Pak, emang, Pak.
Seiring waktu kalau cuma ngeliat kan perasaan malu.
Kan sebenarnya kemarin ribut-ribut itu kan. Iya.
Jangan lupa kalau mau dengerin podcast Manihani.
Beban mental, kalau saya pribadi adalah beban mental.
Terutama adalah pendidikan agama yang tinggi.
Roti kering, dan berbagai macam oleh-oleh bisa Anda temukan di sini.
Lebih lanjut, Nirwono menyebut penataan menyeluruh permukiman padat penduduk.
Sisa-sisa lemak yang menempel, oh, jangan dibuang.
Jadi kita nggak pengen kayak, oh, ini anak muda anak muda trendy gitu aja gitu.
Lengkuas sama daun salam.
Para pedagang warteg kian was-was dengan kenaikan harga cabai dan sayuran yang pastinya akan berimbas pada ongkos produksi.
Maka yang sangat penting buat seorang Jokowi adalah pengaruh.
Supaya di sini tuh rukun.
Dibanggakan. 32 tahun tidak pernah.
Sementara jalur laut, selain perjalanan lebih lama,
Iwayan Yasa adalah satu dari 10 pengusaha tenun geringsing di desa adat Tenganan Pegringsingan.
Pagi itu kan sejumlah aktivis, akademisi itu langsung kumpul di KPK termasuk saya.
Wah, desain JPO Pinisi juga unik karena membentuk huruf K.
Nah ini kalau misalnya tadi udah diceritain juga sih sama lu, lu kan akhirnya milih UPH karena lu pengen kuliah yang bagus.
For different areas, you would collect different pigment. And artists purposefully using the pigment to colour the woven fibre is really significant.
Mungkin masuk ke sungai, kobokan untuk.
Beliau harus mempertahankan pengaruhnya untuk 2024 sampai 2029.
Jadi agak berbeda memang pendekatannya dibandingkan saat pandemi COVID-19.
KPU sebagai lembaga resmi sudah menetapkan hasil.
Dan gratis saja masih sangat kurang gitu ya, masih sangat minim.
Sehingga kemunculannya di perairan Selat Bali merupakan hal baru.
Tergantung induk sama bapaknya siapa.
Nah, Badan Pangan itu menghitung angkanya berapa.
Upacara pembukaan PON ini juga akan diwarnai dengan pesta kembang api.
Cuma mungkin pas COVID kan sempat bagus kan udara kita.
Rasionalisasinya itu masuk atau tidak, mereka akan memilih.
Gue ngerti apa yang dia maksud, gue latihan lebih rajin lagi.
Kita tahu memang saat itu ada keengganan kelompok masyarakat untuk melakukan vaksin.
Untuk pedagang pasar, totalnya cukup banyak,
Oh, ini datanya bagus loh, hasilnya bagus loh.
Jika partai-partai besar mencapai kesepakatan.
Jadi daftar sekolah SMP supaya dapat beasiswa bawa majalah.
Kita berharap bisa melewati momen libur atau juga tahun baru dengan aman.
Duh, apa sih? Oh. Aku kok udah lupa ya namanya. Ya, anggap aja semester pendek. Guys, nanti dipotong ya. Dipotong.
Terutama di kota Surabaya, kita sudah mengundang.
Dan anak-anak dengan asma, gejala asma, apakah Dr. Feni ini bagian dari data semakin lama semakin
Sehingga badan pangan itu tinggal mengarahkan.
Redaktur Pelaksana cnnindonesia.com dan juga Adi Prinantio.
Dok, kita istirahat sebentar, tapi tadi kita sudah dengar ya dampaknya kalau kita berjalan kaki 30 menit per hari itu terhadap kesehatan luar biasa.
Tidak ada korban jiwa dalam insiden ini.
Jadi di sini ada dua kekuatan ini ya, yang apa namanya itu.
Melanjutkan petualangan rasa saya, ada lagi nih yang menarik perhatian.
Pemerintah pusat, daerah, masyarakat.
Berusia 20 tahun yang dinilai tak layak pakai.
Karena ke mana-mana juga kita harus ditanya udah booster apa belum.
Mungkin karena ini yang pasti ya, karena pengalamanku yang lalu.
Kemudian bagaimana mengatur ada biaya irigasi, ada biaya benih.
Yang membingungkan untuk orang seperti saya yang ingin mensupport orang asli Australia.
The information, understand how the disease is affecting our
Nah, tetapi yang kita lakukan tentu yang di dalam negeri.
Pupuk Iskandar Muda Aceh.
Kementerian Sosial terus membenahi data terpadu kesejahteraan sosial.
Berarti karena waktu juga mepet.
Setelah pelatihan praktik, calon masinis ini akan melewati beberapa tahap lagi.
Yang dijadwalkan pada bulan November maju ke bulan September.
Coolingnya, cool boxesnya dan lain.
Jadi kalau publik sudah tidak percaya itu bahaya luar biasa.
Acara untuk siang hari ini. Nah, sebagaimana kita ketahui bahwa telah diputuskan oleh pemerintah Australia jika referendum suara pribumi ke parlemen akan dilaksanakan pada tanggal 14 Oktober mendatang.
Kesiapan belangkonya sendiri, Pak?
Tapi juga ini tidak, jadi begini, yang viral itu kebanyakan adalah ibadah kelompok non-muslim.
Untuk mengcapture iklan-iklan yang menyesatkan.
Dalam penyelenggaraan pemilu kami harus melaksanakan prinsip berkepastian hukum.
Meskipun tadi Anda katakan bahwa kami menyesuaikan dengan tanggal penetapan capres dan juga cawapres begitu.
Di segmen Demi Cuan kali ini saya akan mengajak Anda untuk melihat seluk-beluk dari bisnis sayuran organik.
Jadi kawasan Kuningan, Kebayoran bahkan belum ada karena Kebayoran baru ada 1930-an sebagai kota satelit.
Sipil yang Betul. Itulah yang
Jadi kekerasan seksual itu.
Dan informasinya juga rencananya tadi sempat beredar informasi bahwa Panglima TNI dan Kapolri.
Nggak pakai wisuda. Jadi udah langsung aja kasih ijazahnya. Oh. Berarti.
Kenapa bisa di Malaysia?
Ada banyak kebingungan terutama soal aturan.
Kedua, kalau di sektor swasta,
Jadi ini yang menyebabkan banyak yang berpendapat lebih baik Tiongkok berhenti memberikan stimulus.
Dan juga saya karena suka K-pop ikut kelas-kelas dance K-pop kan.
Oh iya sama berarti Cin ya. Hampir semua kayaknya pas Maret pada balik kampung semua ya.
Jadi ada kekerasan seksual fisik, ada kekerasan seksual non fisik.
Terus kontrak gue juga kebetulan habis.
Jadi media sosial itu membuat akses untuk mendapatkan prostitusi anak atau anak-anak yang bersedia menjadi objek seksual itu juga mudah untuk ditemukan.
Karena warungnya itu kontraknya habis, apa izinnya habis.
Budi mencatat polusi udara menduduki posisi kelima.
Jadi tidak untuk minimal tahun berapa?
Jadi artinya kesiapan untuk melihat konteks kehidupan dulu.
Not make you less valuable or less contributing. And
Itu lagi wawancara beliau itu berdua itu.
Dikutip dari cnnindonesia.com, pemekaran 3 provinsi baru di Papua sudah disepakati oleh DPR dan pemerintah.
Jadi dukungan kita terhadap Pak Prabowo.
Oke, Bu Lia, silakan tanggapan ya.
Pertanyaan terakhir sekaligus mungkin kalian bisa menegaskan bagaimana positioning film horor di Indonesia.
Saya melihat pertama dari sisi Jokowi ya.
Puluhan tahun kemudian, surfing menjadi bagian tak terpisahkan dari anak anak muda di Bali.
Dan memang banyak diterapkan oleh pasangan di barat, di luar negeri.
Awak kabin merupakan pihak yang sangat paham cara kerja emergency exit dan keseluruhan kabin pesawat.
Ya, Ferdi, sejak pagi tadi saya mengikuti satu kelompok tim SAR yang melakukan proses pencarian terhadap salah satu korban.
Dan orang-orang hidup dengannya dengan berbagi data.
Yang menyimpan sejarah peradaban Islam di Kota Tangerang, Banten.
Dan menghancurkan beberapa kondisi gedung di kampus seperti yang terlihat di video gitu.
Ya, ini perdana ya. Perdana 2024. Pembuka nih 2024. Edisi pembuka 2024.
Penuh apa masih kosong aja?
Tapi lebih kuat lagi kalau Liga Arab misalnya.
Tapi nggak ada masalah. Kadang-kadang mereka memberikan fasilitas pada anak supaya mau akhirnya mengirimkan foto-foto.
Jadi tentang pertanyaan-pertanyaan dari
Pesta kesenian Bali ini digelar selama sebulan sebagai wadah kreativitas ribuan seniman Bali.
Yang melibatkan warga kampung sekitar untuk bekerja selama bulan Ramadan.
Adalah karena Gunung Agungnya sendiri yang tidak bisa adaptasi.
Kali ini saya mau mengajak Anda melihat beberapa bangunan peninggalan yang berada di kawasan Kuningan.
Kalau dilepas itu atau dinaikkan itu HET.
Ya, sejauh ini pemerintah sudah membuat langkah-langkah yang proper lah.
Akibatnya 11 orang tewas dalam kecelakaan naas tersebut.
Ya, kereta cepat Jakarta-Bandung akan menggunakan kereta generasi terbaru CR400AF.
Untuk mengecek terus menerus kualitas udara supaya kita bisa tahu ini.
Tentunya tidak kalah menarik dan tetap.
Oke, kita mau move ke pan-panan atau gimana? Oh ya.
Gorengnya nih, wah spesial. Hitam.
Nah, tetapi kalau saya lihat di lain pihak, kalau saya lihat dari kadang-kadang berita.
Diperlukan lebih banyak bantuan untuk daerah wilayah perdesaan dan regional di Australia.
Jadi kami tidak menggunakan jalur distribusi yang selama ini kami terima.
Kita inginkan adanya reformasi.
Nur Hadi Wicaksono, Lumajang, Jawa Timur.
Para pengendara ojek online mengaku mulai ada peningkatan jumlah pesanan.
Dan bila mana ternyata di dalam pelaksanaannya masih ada yang belum melaksanakan.
Oke deh, kita sekarang beralih ke Pancoran Taman Sari, Jakarta Barat.
Kemudian membayar ganti rugi negara sebesar
Langsung ke dalam hidung saya. Nah, karena sekarang
Pada saat harga pupuk naik,
Perjuangan Osha untuk dapat menyentuh garis finish saat mengikuti full maraton kemarin juga tidak mudah.
Dan tentunya ini PP yang masih kita tunggu juga.
Provide financial and institutional support to its neighbours, whether that's by providing advice or monetary.
Berarti kalau Ko Sasa bisa dikatakan grooming itu adalah salah satu opportunity bisnis ke depannya ya.
Tetapi kombinasi antara protein dan lain-lain.
Tapi mungkin juga bagi mereka.
Tak hanya penari, para penabuh instrumen gamelan joget bumbung juga dituntut selaras mengikuti tarian para penari.
Jadi dia berpeluang untuk masuk ke Challengers.
Ini akan merepotkan pelaku usaha jasa keuangan gitu ya.
Ya, tenaga fungsionalnya di lapas rutan itu tidak ada.
Harganya juga sesuai dengan dia dompet-dompet kita lah.
Beban kerja pasti menurun, dalam arti sudah tidak seperti yang kemarin.
Yang sulit terjangkau transportasi darat.
Yang tadinya membolehkan orang untuk masuk di sana hanya dengan vaksinasi satu dosis.
Tapi tetap tungguin terus Si Paling Sport.
Jadi karena sistem imun.
Teman-teman guru olahraga itu dibekali.
Dan ini menjadi dua titik yang sampai hari ini.
Hal-hal ini yang saya harus kita jaga dengan adaptasi dan keterbukaan yang sedang.
Terus seleksi hari pertama nggak boleh pulang.
Kami akan bahas malam hari ini sudah terhubung melalui sambungan Zoom.
barang yang didistribusikan, makanya itu terjadi kendala seperti itu terus gitu loh.
Kadang-kadang ya ada yang ngasih air, ada yang ini.
Frontbenchers dari pihak Equality, Bridget McKenzie, telah turun ke jalanan dan mempromosikan janji-janji besar partainya.
Nantinya juga akan digunakan untuk membantu pembangunan nasional dan juga membantu pembangunan-pembangunan fasilitas-fasilitas umum.
Ya, mau itu mau jadi apa kan terserah kita.
Ya, jadi harus siap-siap aja sama omongan-omongan netizen.
Dengan cerita dan sejarah yang berbeda.
Dan kita berdasarkan perhitungan-perhitungan yang sekarang ada.
Jadi jangan sampai ada diskresi-diskresi dan harus berani menjewer.
Salah satunya, pengaturan pernafasan yang bisa membantu kelancaran darah dan membuat tubuh rileks.
Nah, seperti apa proses pembuatannya? Ikuti saya sehari menjadi perajin beduk.
Nanti replikasinya akan jauh lebih mudah.
Yang menimpa pemerintah hingga perusahaan swasta seperti platform.
Berarti kan norma di undang-undang itu kan sudah berubah.
Tetapi bisa justru berprogres.
Menyatakan bahwa kami sedang punya acara dan kami mayoritas, karena itu tolong ya umat Islam yang minoritas menghormati.
Nah, ngomongin juga tadi Daniel kan bilang dulu mas sebelum pandemi.
Sangatlah penting untuk selalu mengikuti perkembangan informasi.
Dan apa namanya, itu satu hal yang wajar.
Mereka menggenggam seikat daun pandan sebagai senjata.
Satu-satunya tes itu di FISIP UNAIR.
Dari situ kopi darat beberapa orang.
Lebih turun daripada sebelumnya ya, Mas.
Membuat seseorang atau masyarakat kemudian.
Di pabrik ini, sekali produksi bisa mencapai 1 kuintal kacang yang diolah.
Itu anunya. Sesuai dengan apa? Sesuai dengan kastanya masing-masing.
Awalnya budidaya kelompok tani anggur ini dimaksudkan untuk meningkatkan perekonomian warga yang terpuruk akibat pandemi.
Salah satunya mungkin kalau Daniel ini kan di bisnis makanan dan juga minuman ya.
Setelah selesai, kulit sapi siap masuk ke proses pemanasan.

Laporan ke DKPP itu, revisi peraturan KPU-nya itu dilakukan setelah tahapan pendaftaran calon itu dilakukan. Gitu.
Jadi untuk saya terkadang bingung harus ngapain untuk bisa mendukung keinginan dan kemandirian mereka.
Salah satunya adalah akan terjadi pada kartu tanda penduduk dari warga Jakarta.
Jadi dengan target yang 1.000 terus kemudian kita bisa mendapatkan 1.600.
Apakah di tahun ini yang paling buruk, Pak?
Digoreng atau diasap dulu, baru kemudian direbus.
Jangan sampai over atau kena lagi gitu.
Ini kita dengar kabar Pak Prabowo ini udah berkali-kali pengen ketemu sama Bu Mega.
Dan dalam satu bulan mampu menghasilkan cuan hingga ratusan juta rupiah. Ya, Clarissa, Miki Peresia, Surabaya, Jawa Timur.
Tapi sebelumnya saya ingin tanya ya, pada draft PKPU yang lama ini kan tanggal pendaftaran capres itu 19 Oktober sampai 25 November 2020.
Kota Solo juga identik dengan jajanannya.
Ya, jadi penting untuk mengukur kualitas udara.
Kini, warga Cilandak, Jakarta Selatan ini telah menciptakan dua varian puding jelly.
Waktu itu pandemi, kita harus lebih sehat.
Udah saya lari aja gitu.
Tapi 4 bulan yang akan datang kita harus siapkan strategi mulai saat ini.
Ya, tanah wakaf di Parung Bingung, Sawangan, Depok.
Itu aja yang kita lakukan dari hari ke hari, dari waktu ke waktu, dari jam ke jam.
Bila produk KRL untuk KAI Komuter gagal,
Saya mengenal Pak Jokowi sejak jadi wali kota.
Namun KIP kuliah diberikan untuk maksimal.
Dan ini memang akan spesifik pada orang-orang yang dengan usia tua.
Rajin-rajin menjaga endurance, menjaga kebugaran dan seterusnya.
Jadi stok gabah di tingkat petani mulai berkurang.
Itulah yang sudah bisa memulai vaksinasi booster.
Tidak menginginkan eskalasi konfliknya semakin jauh.
Harus dipelajari dengan baik.
Kalau tadi nanya pegel nggak terlalu sih.
Persaingan sudah mulai terlihat ya.
Jadi salah satu hal yang penting sekali itu kalau kita ada aktivitas yang mau berjalankan di luar.
Sejak kapan sih itu jadi apa ya?
Di Jakarta mereka menghubungi asosiasi seperti warteg, yang lain, pedagang pecel lele dan lain sebagainya.
Sudah menjalankan perhelatan acaranya mereka 2 hari kemarin, di last week kemarin, di minggu kemarin.
Ah, lega juga. Ngapain sih, hati-hati bahaya loh. Terlalu ngorek terlalu dalam bahaya, kotorannya bisa makin
Kalau begitu itu menurut saya tambah semangat.
Konflik di Eropa merupakan ancaman.
Kadang-kadang kita harus jual apa adanya.
Mungkin nanti ada investor-investor yang mau masuk, Bu, boleh juga langsung.
Pesan saya berharap.
Ya, yang pertama soal kemacetan dulu.
Mulai dari mengenal aneka makanan khas Korea seperti kimchi dan bibimbap.
Kita juga memiliki trotoar yang sangat bagus. Nah.
Sebagaimana pemerintah melakukan kontrol penyelenggaraan telekomunikasi lainnya.
Mulai dari Rp125.000 hingga Rp290.000.
Ya kan Pak Ical hubungannya lebih dekat sama Pak Prabowo. Oh, ya.
Dede kecil merupakan anak bungsu dari tujuh bersaudara.
Lain seperti di Inggris.
Karena dua calon yang cukup kuat.
Dan early warning system yang dibangun.
Kalau misalnya aman itu lebih sehat nggak sebenarnya?
Pada saat petani dibeli harga rendah, kasihan.
Dan juga biar warnanya cantik.
Dulu mah kan nggak pernah tahu hujan juga, tahu-tahu banjir aja kan, nggak tahu hujan ke bawah gitu.
Kereta melewati Stasiun Karawang, Stasiun Padalarang, dan stasiun akhir di Tegaluar, Bandung.
Sehingga persoalan ini menumpuk.
Jadi bagaimana universal design ini.
Saya lebih banyak berdoa.
Saya mau ke pengganti.
Ini adalah salah satu cara untuk menggambarkan pikiran Anda secara visual.
Ini bicara soal bahkan peradaban buat mereka gitu ya.
Bahwa dia akan gugur sudah pasti.
Dan ya itu malam di mana tiba-tiba sahabatnya menghilang.
Ketika misalnya dia kehilangan momen itu, dia merasa dia jadi gagal gitu.
Kalau hasil survei yang kami himpun itu sederhana.
Program membangun keluarga yang lebih kuat ini terdiri dari kerja kasus dan kerja kelompok.
Ini kita tampil udah bagus, cuma ya belum beruntung aja kali ya. Belum beruntung.
Juga merawat anak dari saudaranya yang juga menjadi korban.
Dia akan turun terus kan, karena nggak diisi lagi.
Sementara itu, Anthony Albanese telah mengesampingkan pembekuan pajak alkohol.
Perjalanan kereta api cepat Jakarta-Bandung ini dimulai dari Stasiun Halim, Jakarta Timur.
Dan dosis vaksinnya ini hanya setengah dari dosis yang pernah kita berikan untuk dosis 1 dan 2.
Tapi intinya kami siap untuk menjalankan PCR yang konvensional.
Tauco mulai berkembang menjadi industri yang disesuaikan dengan bahan yang ada di Indonesia.
Dia sudah memberikan tiket dulu 2014 ke Jokowi.
Misalkan kayak bola gitu biasa kan anak Indo kan.
Ketika ditolak oleh kelompok sekitar, itu dulu kasus di Minahasa Utara beberapa tahun yang lalu tuh.
Sekarang untuk pengawasan ke depannya seperti apa?
karena kan maksudnya mereka tau aku tuh sebatu itu gitu jadi kayaknya yaudah yaudah yaudah
Namun kami sudah menanyakan dan mengkonfirmasi secara langsung pada petugas yang ada di lapangan.
Sebetulnya ini kan kebijakan demo dan DPO ini.
Ya kan? Kenapa tuh ke Sahabat, ada yang nawarin lagi tuh? Atau lu emang udahlah pilih Sahabat aja gitu?
Nah, bagaimana saat ini kondisi dari stok pangan di Indonesia?
Dan sisanya adalah gerbong premium economy.
Terima kasih banyak Bu Nadia, Pak Windu.
Ada sistem detektor alarm itu asap.
Purnama itu ada vibrasi, vibrasi ya, vibrasi dari dewa.
Yang menyedot perhatian pengunjung di Pesta Kesenian Bali kali ini, yakni Joget Bumbung.
Datang ke daratan di Jakarta.
Sampai sekarang berapa dari awalnya, berapa jumlah anggotanya sampai sekarang?
Dalam ajang yang berlangsung tanggal 19 hingga 21 Oktober ini, dipamerkan berbagai peralatan canggih untuk penanggulangan bencana.
Lokasi awalnya berada di emperan toko.
Karena gue ngerasa kalau gue sebagai anak sekarang nih, gue ngeliat foto bapak gue, almarhum bapak gue, kalau misal gondrong kayak, wih, bapak gue pernah gondrong nih kan.
Dan kita tahu bahwa putusan Mahkamah Konstitusi itu bersifat final dan mengikat.
Sisi lain, tingkat partisipasi itu basisnya.
Para pelanggan Apple di Perancis saat ini mengalami kekecewaan.
Keterlibatan swasta diharapkan dapat memperluas jangkauan vaksin.
Rata rata yang mencari tauco merupakan para wisatawan yang berkunjung ke Cianjur.
Dengan kekuasaan Prabowo ya.
Kualitas yang bagus membuat Bichon milik Sansan selalu memenangkan beragam lomba anjing hingga kelas dunia.
Ya, Pak Sarbini, saya akan konfirmasi.
Masing-masing. Apa kemudian tren naik?
Yang pada hari ini memang mereka sangat membutuhkan bantuan perhatian dari kita semuanya.
Yang akan memilih berdasarkan nalar mereka.
Sebelum ke dokter, kita bisa menggunakan elastis bandit.
Termasuk ke Indonesia dibawa oleh Belanda ya.
Melakukan penyitaan terhadap harta benda milik Mario Dandy atau pihak ketiga.
Yang direspon oleh DKPP yang diduga ini melanggar ya.
Kami sampaikan bahwa kenaikannya tidak wajar dan konsisten.
Masih kekecilan katanya. Daripada nanti ikut latihan game.
Jadi kalau pada kasus-kasus tertentu ya, yang dia memang sudah ada osteoartritis ya.
Oh, udah dari Gloria. SD juga Gloria.
Padahal kan Gus Dur tidak cerita politik.
Yang membantunya secara cuma-cuma.
Kemudian melakukan kekerasan seksual pada anak.
Ya, dan presiden ini kan sekarang sedang menikmati approval rating publik yang tinggi.
KUKU tuh gue baru SMA baru ikut KUKU gitu.
Tapi tadi dalam rapat Ketua KPU Pak Hasyim Asyari sudah mengatakan ataupun memberikan sinyal bahwa kami condong atau KPU condong ke 19 sampai 25 Oktober.
Tetapi dalam beberapa bulan terakhir ini terlihat penurunan yang cukup signifikan.
Beragam ya. Lalu yang mana yang lebih tepat? Pakar kuliner Indonesia William Wongso mengatakan.
Karena menimbang apa yang diperjuangkan Pak Surya.
Sebelumnya juga mengalami KIPI begitu?
Ketika yang datang cuma satu, dua, nanti pasti ada tuh kenapa, kenapa. Makanya ketika udah satu demam nih.
Indonesia pernah punya pengalaman di sana saat Rio Waida berlaga di Olimpiade Tokyo.
Yang kasihan tuh anaknya, karena anak-anak yang seperti itu lahir dari orang-orang tua, keluarga yang tidak serius kemudian untuk membangun sebuah keluarga termasuk mendidik anak.
Itu kan yang memang secara.
Karena air danau ini benar-benar jernih.
Jika lesi terjadi di titik jaringan daya ingat,
Diteruskan oleh putra-putranya.
Atau gue waktu masih kecil ya, jadi tidur aja.
Seperti apa Kementerian Kesehatan melihat ini?
Dia sadar bahwa dunia ini ternyata berbeda sekali dengan apa yang dia bayangkan.
Jadi di sana sih kita jadi kepengen terus.
Ritual ini disebut mayunan.
Terus habis itu mungkin katanya pakai tappingnya keseretan.
Tetapi mungkin spektrum politiknya agak lebih ke kanan.
Kalau social life nggak terlalu masalah sih ya.
Mereka sebagian pindah ke IKN.
Panen itu akan terjadi nanti bulan Maret, akhir Maret.
Apakah pada saat mengikuti audisi Secret Number itu adalah yang pertama?
Kalau di perkotaan itu lebih kompleks bentuk-bentuk kekerasan seksualnya.
2015 tuh emang dia gila sih.
Dan apakah kita juga punya kapasitas untuk menangani pelaporan semacam itu?
Tetapi semua kementerian hampir perlu itu.
Jadi kita mungkin perlu meninjau kembali dan dikaji lebih dalam lagi.
Kemudian apa? Terus yang lain ada yang 4 kilo, ada yang 3 kilo.
Setelah beres urusan tampir, kita kembali ke proses produksi.
Yang pertama adalah menemukan pemicunya.
Membutuhkan proses keberlanjutan dengan
Dengan membagi-bagi komisaris. Gitu.
Nanti kalau udah tua yang ngurus siapa?
Dari bahan itu disiapkan oleh truna, nanti daha yang mengolah.
Misalnya reksadana yang basisnya ekuitas lah gitu.
Ini juga menyimbolkan jumlah Wali Songo.
Segera untuk melakukan pelayanan atau klinik.
Akibat perbuatannya, kedua pengedar dan produsen uang palsu harus mendekam di jeruji Mapolsek Gubeng, Surabaya.
Jadi salah satu fungsi yang untuk kemudian dengan jalan kaki itu adalah berat badan jadi lebih stabil.
Yang bisa menjadi dasar untuk konsumer bersatu untuk meminta pertanggungjawaban pengembang.
Antrean pengunjung yang hendak mencicipi makanan cepat saji asal Amerika tersebut nampak membludak hingga keluar resto sehingga membuat pengelola memberlakukan sistem penomoran untuk mencegah penumpukan.
Dan intervensi yang dilakukan oleh negara terhadap kekerasan seksual itu jauh lebih kecil dibandingkan dengan kekerasan seksual yang terjadi di dalam masyarakat.
Walaupun ada kita yang nemenin gitu ya.
Kalau orang hidupnya stres, coba perhatikan orang hidupnya stres.
Nggak usah kita takut-takut untuk mengeluarkan stok.
Namun seiring bertambahnya usia, rambut hitam pun mulai memutih atau biasa disebut dengan uban.
Jadi kegiatan-kegiatan utamanya sekarang apa saja yang dilakukan?
Kalau wajah saya kan mukanya kan bukan.
Lokakarya itu sering kali dipromosikan melalui dewan lokal.
Menjadi penting sama-sama.
Bambu dipakai yang bambu yang agak hitam warnanya jadi hitam.
Kalau kurva tadi terjadi jumlah kasus yang sangat banyak dalam waktu yang singkat, pasti kemudian tidak bisa memberikan layanan secara optimalnya.
Saya ada persoalan kalau tidak hati-hati.
Kali ini menggunakan kecepatan maksimal 350 km per jam.
Bakal mewajibkan pegawai Pemprov DKI menggunakan kendaraan listrik.
Itu boleh apa saja asal ikut memerintah.
Menentukan pikiran dan menyuarakan pilihannya secara bebas dan independen.
Kemudian ada Info juga kita rekomendasikan beli di 56.
Tradisi kumpul keluarga, termasuk menjalankan tradisi nyame braya atau kegiatan silaturahmi.
Kalau food crisis tadi definisinya.
Mengaku bahwa sejak awal Januari.
Nah, tadi pushnya itu dan pullnya ini apa kira-kira yang paling menonjol khusus untuk kasus kasus di Indonesia?
Karena itulah kita secepatnya Kominfo akan melakukan komunikasi.
Karena dari kita nyoba ini itu ini itu pasti ada yang bisa tergapai kayak gitu.
Kalau Anda berpikir buah stroberi hanya bisa diolah menjadi minuman atau aneka camilan manis, Anda salah.
Itu kan mereka kemudian bercanda atas antara mereka sendiri dengan perasaan nyaman gitu.
Khususnya dan juga edukasi bagi masyarakat dan orang tuanya juga.
Jadi anggaran untuk pembayaran klaim COVID cukup besar.
Pulau Derawan menjadi salah satu venue voli pantainya.
Iya. Bukan, bukan.
Di tempat kerjanya juga ada kompetisi antar instansi apa segala macem.
Sukun memiliki kandungan karbohidrat yang setara dengan beras, akan tetapi buah sukun.
Peningkatan itu. Kami juga sudah.
SMA atau sederajat harus masuk ke perguruan tinggi negeri atau swasta dengan prodi terakreditasi.
Tentunya ini lagi-lagi membuat kita semakin bisa mengerti.
Tapi masih cukup memenuhi kebutuhan untuk masyarakat.
Mereka dibuka untuk ruang pribadi dan juga untuk publik.
Ya, apa ya, sebenarnya orang-orang yang ngelarang kita gitu ya, mereka sebenarnya cuma intinya butuh satu nggak sih, pembuktian doang.
Kita seimbangkan antara hak dan kewajiban pelaku jasa keuangan.
Oh gitu ya. Baru tahu loh gue. Gue kira tuh ini Chen yang biasa kalau nangkep bola nggak bener tau gak lu? Oke. Tak gitu.
Nggak ada cafe yang khusus anak K-pop nih gitu.
Adalah salah satu follower saya, dia setuju lah.
Tapi kalau misalkan buat bantu orang tua, buat bayarin sekolah.
Barangkali menjadi tantangan kita sama-sama.
Dan seperti yang Anda bisa lihat mungkin di belakang saya Amel, suasana halte saat ini sangat sepi.
Sebenarnya bagaimana hubungan internal antara Sandiaga dengan Gerindra gitu, Bang Dasko?
Ya, pertama kami harus sampaikan bahwa ini adalah masa kritis, masa berat, masa sulit bagi pedagang pasar dan bagi masyarakat Indonesia khususnya.

Menteri Koordinator Bidang Kemaritiman dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan juga turut menjajal.
Kisarannya mungkin dari 2.000 sampai 5.000.
Tahun 2045 dan saya kira.
Ya itu sih faktor besar buat perempuan sih ya.
Sepekan setelah pelaksanaan pembelajaran tatap muka secara penuh,
Dan terpisah dengan posisi imam.
Kedua, penerima KIP kuliah tidak menunjukkan konsistensi prestasi akademik maupun non-akademik.
Sekaligus menitipkan surat untuk ketua umum.
Yang pertama adalah untuk kesehatan ginjal.
Instalasi listriknya harus diperiksa cepat.
Tapi namun permintaan itu tetap lebih besar daripada.
Apa yang menarik dari Bichon ini? Lucu banget, fluffy banget ya. Yang menarik.
Jadi menurut saya malah perlu ada menciptakan smartphone for child ya. Jadi.
Dan kemudian kira-kira ada perubahan atau seperti apa, Pak?
Polusi udara juga berkaitan dengan kematian.
Nah, yang ketiga, bekerjalah secara profesional.
Di mana kemudian karena mereka mereka ini belum terangkat gitu ya.
Juga menjadi pantauan Direktorat Jenderal Pajak.
Ini mungkin karena kebiasaan dari kecil.
Kalau Mbak Desi mungkin suka Black Angus.
Nominasi masuk camp. Kelas 11 baru lu kepilih. Kelas.
Sekarang sudah bisa memasarkan sampai mana saja.
Itu pun setelah anaknya telah beberapa kali menjadi korban, bukan jadi korban yang pertama.
Terus sorenya kan pengumuman.
Nah, apakah ini juga merupakan salah satu poin yang ditunggu oleh para pelaku pasar dan investor?
Dan tahun 2012-nya beranjak ke tahun berikutnya.
Sampai saya berpikir mungkin ada efek dengan banyak orang merasa.
Mereka percaya racikan tradisional berbahan lengkuas, kunyit, dan cuka ini dapat mengobati luka dengan segera.
Agak bulat dikit ya, itu memendek, itu ternyata bisa distimulasi untuk tidak memendek gitu loh.
Dengan rata-rata penetasan mencapai 18 ekor.
Acuan penjualan itu juga sudah selesai.
Sundarsi, Ketua Kelompok Wanita Tani Sekar Arum Kelurahan Sidakarya, Kota Cilacap menjelaskan.
Tapi dari segi jumlah ini dalam hal ini semua.
Itu semestinya bertahan di luar.
Nah, ini kita juga harus mengubah mindset kita.
Ini salah satunya disebut dengan pedofil.
Jadi kalau ada yang tidak membantu itu akan malu atau pantang atau gimana?
Bukan soal menang atau kalah, tapi keberanian.
Yang paling menurut ini kan semua mengkhawatirkan.
Contoh, dulu Kabupaten Semarang tuh nggak ada ceritanya ngalahin Kota Semarang.
Kabinet Pembangunan 1 sampai Kabinet Pembangunan 6.
Jadi ini menjadi penting, artinya percepatan vaksinasi pada lansia.
Saya jadi penasaran nih, apa sih bedanya melukat di sini dengan di tempat yang ramai pengunjung?
Ya perform enggak lah.
Udahlah, saya itu nggak pernah underestimate dengan siapa pun. Potensi kotak gitu.
Nah, jadi dalam hal ini menurut saya proses itu kan harus clear, jelas.
Melapangkan dada bisa memudahkan manajemen emosi.
Ya enaknya kota saya bertiga, satu lupa, satu ngomong gitu. Oh.
Nah sekarang kalau dengan saya podcast kayak gini nih.
Terangkat secara apa prosesnya nanti.
Jadi justru di pedesaan itu lebih rentan terhadap kekerasan terhadap, bukannya kebalikan, karena biasanya di pedesaan komunitas lebih erat, saling mengenal, saling.
Bang, ini itu pujian atau sarkastik ya?
Namun dengan harga berkisar 8 hingga 12 ribu rupiah saja, sushi ala Citayam ini sangat layak untuk dicoba.
Jadi ada program tuh dari bener-bener pertama tuh program dari SMA gue punya, SMA 2 Jember.
So the driver doesn't want to do this job.
Salah satu cara aku untuk melatih fokusnya mereka itu lewat teknik lari.
Kemudian saya perhatikan juga beberapa asisten beliau juga memuji pemain kita.
Kevin Yonas back to back gitu kan banyak.
Salah satu tugas manajer dan.
Nauzubillah min dzalik, jangan sampai terjadi gitu. Ya itu.
Seperti misalnya ini nih, ini ada karung ukuran beratnya mungkin sekitar 20-30 kilo.
Bahkan kalau sekarang berbicara masalah isu-isu politik sangat fasih gitu loh Pak Pasha.
Penambahan jumlah kementerian bermaksud untuk membentuk kementerian.
Sehingga menyebabkan produsen enggan menyalurkan DPO ke pasar ini yang mengakibatkan adanya penurunan DPO.
Masa 5 negara yang hanya bisa menentukan?
Maka kepercayaan publik terhadap penyelenggaraan.
Kalau dari sisi ketersediaan vaksin ya secara cepat mungkin kita sudah punya produksi dalam negeri ya.
Lantaran telah dinilai melanggar kode etik terkait pencalonan putra Presiden Gibran Rakabuming Raka sebagai calon wakil presiden pada Pilpres 2024.
Iya, dijahit ototnya. Di pergelangan tangan. Tapi sakitnya waktu itu kerasa sampai atas.
Ya suratnya karena buat ketua umum ya kita nggak buka.
Kemudian Noval mengikuti perkuliahan dan dilanjutkan dengan pendalaman agama bersama para kiai.
energi matahari jadi faktor utama agar bisa kering sempurna
Karena ya ini sebagian besar, apalagi kalau kita orang kantoran ya tinggal di sedentary lifestyle, itu biasanya sehari itu bisa lebih banyak duduknya daripada berdirinya atau berjalannya.
Agar bisa bersaing dengan desa wisata lain di seluruh dunia.
Diakses dengan layanan pemerintah dan masih bisa diberikan secara gratis.
Bahwa KPU sudah mengumumkan secara resmi.
Perpisahan, pesta perpisahan ini berlangsung satu hari dari pagi hingga sore hari.
Itu adalah dengan menjadikan Rumah Sakit Indonesia sebagai tameng mereka.
Jadi ada beberapa hal yang memang kebutuhannya untuk Jepang.
Sri mengaku sudah mendapatkan pesanan sebanyak 250 lusin dari pelanggan tetapnya.
Itu juga dirumuskan oleh BPS.
Jadi moga-moga dengan adanya persyaratan termasuk persyaratan level PPKM.
Tapi Kak, ini ngomong ngomongin adaptasi kakak di Prawira kayaknya Kak Arief juga nggak terlalu susah juga ya.
Kebetulan juga dia adalah sebagai ketua panitia dalam acara tersebut.
Iya, jadi kalau misal yang angkatanku waktu yang Sri Kandi ya, karena kan aku kan udah nggak main berarti 2 season nih Sri Kandi.
Walaupun waktu itu sebentar perjumpaannya, tetapi saya sudah menjelaskan.
Sementara dosis kedua baru mencapai 6,29 juta atau 21,03%.
Mulai Bedahan, Tugu Macan hingga Sawangan.
Hayhurst mengatakan target akan membantu memastikan.
Desa ini juga dikenal sebagai penghasil kain geringsing, kain tenun yang syarat makna.
Karena tidak ada cara lain ya, masuknya Omikron ini adalah melalui pelaku perjalanan.
Pemerintah berusaha menjaga harga bahan-bahan pokok.
Jadi karena terlihat juga indikasi yang kuat bahwa ekonomi sebagian negara Eropa itu.
Suara-suara kritik yang dilontarkan.
Khususnya pasca 2003 invasi Amerika Serikat terhadap Irak.
Karena beberapa orang yang backgroundnya bermacam-macam yang menginisiasi koalisi pejalan kaki itu.
Oh, lu ada sambutan kayak biasanya nih berarti?
Jadi beliau harus didandani lagi secara fisik yang bisa kita lihat.
Lalu juga apa namanya penempatan ya.
Mumpung masih agak hangat, kita tabur sedikit.
Kemudian top 10 besar ini akan otomatis masuk ke Olimpiade tahun
Putusannya ya, sebagai pihak teradu kami tidak akan komentar terhadap putusan tersebut.
Jadi udah ada harmonisasi.
Iya, bener Mbak Kamel. Jadi emang tujuannya emang merasa natural ya.
Masjid Agung Buntet Pesantren terbuka bagi siapa saja.
Dan perubahan itu sangat signifikan.
Jika memang Allah sudah berkata terjadi.
Ada yang bersepeda, ada yang jogging, ada yang running, maraton dan lain sebagainya.
Dan juga batasi volumenya, maksimal 60%.
Ini sebenarnya yang kami hadapi sehingga mau tidak mau ini yang laporan itu banyak kami terima dari seluruh Indonesia.
Apakah ada perbedaan secara esensial?
Yang kemudian baru akan terlihat.
Akhirnya pada tahun 90 Namibia itu juga merdeka.
2-0. Enggak boleh, saya bilang kita semua sepakat belum menang.
Jadi dari sejak awal tuh memang udah agree.
Terus gimana respon orang tua gimana? Oh yaudah, yaudah gitu. Atau gimana?
Sehingga ketika baloknya itu lapuk atau jadi arang langsung rubuh kan ke bawah.
Menyerang kerajaan Sunda Kelapa di Batavia.
Mas Kay, terakhir apa yang harus
Only scratching the surface of the degree of the problem.
Saya kira saya tetap punya pandangan optimis bahwa manusia selalu mencari yang terbaik dan mengurangi resiko.
Aktivitas fisik dan lain-lain.
Orang yang menjadi pintar.
Sehingga nantinya kita tidak akan kesulitan untuk melakukan ini.
Mereka yang disebut sebagai global citizen gitu kan.
Atau bagaimana, Bung Sofyan?

Dengan adanya rencana peningkatan pajak tersebut.
Jadi percepatan vaksinasi pada lansia seperti yang disampaikan oleh Pak Windu ini menjadi penting.
Apakah sebagai anggota DPR atau sebagai kepala daerah.
Ibu kota Provinsi Papua Selatan berada di Kabupaten Merauke.
Tapi paling tidak titik terendah beras itu masih di kisaran yang tidak wajar, yaitu Rp12.000.
Adalah proses pembuatan serabi di dapur terbuka.
Dari Bali, mari terbang ke sisi timur Indonesia untuk mencicipi nasi campur Manado.
Dan tentu saja sejalan dengan menjaga keselamatan peternak itu sendiri.
Jadi makanya tadi aku ini agak apa tertarik Mas Eep bilang bahwa.
Kalau Anda berpikir saya berada di kereta cepat sungguhan, jawabannya tidak.
Bagaimana cara berjalan yang benar. Yang benar. Terus.
Mungkin OJK ada sedikit rekapnya gitu.
Bahwa harga dari pertesnya itu nampaknya sekarang ini masih belum diturunkan gitu.
Makanya kita pikir kayak kita butuh tempat nih.
Jika dahulu ia melayani penjualan khusus untuk pasar-pasar besar,
Ya kalau emang, ya kalau misalkan Nita kosong ya emang aku setuju lah.
Itu memang kurang. Sekolah agama mau tidak mau karena homogen kan.
Tren tuh tahun-tahun segitu kata-kata teler gitu kan.
Itu satu tahun sebelum hari H.
Ya. Masuklah gue ke Fakultas Hukum.
Enggak, kalau gue gak ngerasain gara-gara gue gak pernah dipanggil.
Sedikit tidak teruntung karena selama waktu ini terjadi juga.
Wah enggak nih, kayak kita perlu lebih banyak manusia lagi, yuk rame-rame yuk kita kemudian apa namanya dalam pernikahan kita kemudian memiliki.
Tentang basket di dorm.
Si Paling Sport 03 dan bersama rekan saya.
Karena sejauh ini partai yang efektif buat mengorbitkan artis. Ngorbitin.
Pelajaran sebelumnya pada saat untuk pertama kali divaksin, saya yakin kok rumah sakit yang ditargetkan rata-rata 200 sehari,
Baru. Itu habis operasi langsung pandemi, sekolah libur, operasi.
Bisa lu gue liat liat lu ya bridging lu ya.
Tapi ingat ya, jika naik pohon tinggi seperti ini.
Kenapa masih di PKB? Berarti karena amanah Gus Dur itu, Bu?
tapi lebih kurang dari tahap yang dihargai oleh penelitian ilmiah
Baik Iran maupun Israel dalam usaha untuk kemudian menahan diri.
Melayani vaksin dosis kedua.
Ya, untuk perubahan dari DKI ke DKJ kepada masyarakat. Dan ini.
Ya, polusi udara memang bakal ada kalau kita tidak mengatasi masalahnya.
Di antara mereka dulu ada tidak sesuai kompetensinya.
Kalau kubahnya volumenya besar, kemudian gugur,
Jadi memang kalau kita lihat yang saat ini kriteria sasarannya tadi sudah sampaikan yang lansia, lansia dan komorbid.
Kondisi politik juga nggak begitu baik.
Kalau dulu jujukan orang-orang kalau mau kulaan, Bu.
Sesuatu yang hubungannya dengan olahraga.
Merupakan rumah tradisional khas penduduk di Kepulauan Jeju.
Jadi gue sempet ke CLS juga.
Cuman yang tadi, jarak langkah harus diperhatikan.
Merah dan hijau identik dengan warna khas Natal.
Apakah dia perlu dioperasi atau tidak, apakah dia harus dirawat di mana atau tidak.
Nah, nanti Bawaslu biasanya ditugaskan untuk mengawasi pelaksanaan.
Tapi kita akan coba seberapa nikmat ini.
Maksudnya itu kan Bichon yang di breeding sama Coach Hasan di lokal ternyata juga bisa berprestasi. Oh iya.
Kemudian curah hujannya kira-kira akan lebat dan ada potensi misalnya longsor atau dan lain-lain.
Udah ada urusan basket itu berarti apa tuh?
Lulus pesantren paling cuma jadi marbot, paling cuma jadi tukang azan.
Jangan lupa nanti nonton, dan Dita akan menggunakan busana kebanggaan batik karya daripada Iwan Tirta.
Jadi alurnya produsen harus mendaftarkan jenis produknya yang akan masuk ke program.
Itu semata-mata yakin seyakin-yakinnya.
Karena kan itu kan udah dibahas sama pasangannya kan, sama partnernya pasti kan kalau soal child free.
Ornamen masjid yang dipengaruhi oleh budaya Jawa.
Tapi yang harus kita tanyakan sekarang ini bagaimana?
Saya dapat cover shot di majalah Surfing Magazine.
Dan tak lupa kita ke politisi dari PDIP.
Lu gak usah ngomongin dia kagak masuk.
Nah, tentu mereka akan terus memantau perkembangan jumlah penumpang setelah kebijakan harus menunjukkan STRP ini diterapkan mulai besok.
Terbayangkan kuatnya cita rasa khas stroberi yang asam manis berpadu dengan kuah sup tom yum.
Pada bagian bawah terdapat cerobong dengan tenaga mesin yang mengeluarkan udara sehingga membuat tumbuh dapat melayang-layang.
Yang sempat absen di 2020, 2021, sekarang muncul semua dar dar dar film horor.
Jalan licin yang tadi nih musuh besar di sini.
Apabila pemeriksaan ini tidak dilaksanakan oleh rumah sakit.
Tim Liputan CNN Indonesia. Mau dibawa?
Kalau yang tidak digaram itu untuk krecek ya Bang ya.
Setelah itu presiden baru kan harus konsolidasi dulu.
Ini bagi yang mereka bakar sampah ya.
The onus is on the Yes campaign to speak with Australians.
Nah itu rata-rata tertangani dan sampai hari ini tidak terlalu masalah.
Seperti rumah sakit pemerintah ataupun klinik-klinik ataupun puskesmas mungkin.
Habitat asli paus sperma berada di perairan Samudera Arktik.
2023 apa saja kegiatan masif yang akan dilakukan oleh Koalisi Pejalan Kaki.
Jadi kita kalau dari daerah itu kita mau ke sini belanja, kan lebih memudahkan kalau lewat Bentor.
Baik, mungkin sebelum saya directly menjawab pertanyaan itu.
Lewat Instagram dan media sosial yang lain.
Apakah sudah ada respon dari pemerintah Indonesia mengenai surat ini?
Ya, ini program Sehari Menjadi ini beratnya kita memang harus nyoba seperti ini ya, apa yang dilakukan.
Memotongnya harus hati-hati ya, biar kuenya nggak hancur.
Bukan lagi posisi simbolik.
Carlsen akan, kalau misalkan Carlsen ditawarin.
Bagaimana Anda melihat ini terhadap Asia Pasifik khususnya Indonesia, Pak?
Nih. Jadi ini kita ngerasain yang namanya umami dari telur dikombinasikan sama tempe.
Jadi inti permainan atau perang pandan ini adalah harus durinya mengenai kulit badan.
Nggak perlu harus kemudian diurut-urut dan macam-macam.
Walaupun sifatnya mungkin sebagai advisory atau apa.
Saat ini loh Mas.
Jadi kalau salah satu yang melengkapi.
To be concerned about. The Australian Communications and Media Authority, which regulate telecommunications.
Dan tidak mengganggu dan tidak merubah elemen data di KTP.
Meminta kepada pelaku usaha jasa keuangan.
Persen kecelakaan listrik.
Importance of advertising that it is First Nations led is.
Dimiliki oleh negara-negara pemenang perang.
Yang ketiga adalah menenangkan pikiran.
Nah, ini harus diantisipasi oleh pemerintah gitu ya.
Kita bukan lari ya, tapi jogging yang ini.
Itu memang saat ini menjadi keadaan yang sangat sulit yang diterjadi oleh banyak pihak.
Interaksi dengan kelompok yang berbeda, kelompok agama yang berbeda itu kurang gitu.
Agar Anda tetap aman dan sehat di tengah pandemi.
Coba ini bisa cerita sedikit ini alat apa yang dipegang.
Menurut saya kalau di Golkar lebih mudah.
Di Filipina utang na loob itu jadi kebudayaan politik.
Tapi akhirnya lu di smp itu jadi bela apa?
Tapi dalam catatan saya, amatan saya itu dalam itu kurang benar ya.
Tapi Kak, ini ngomongin soal pendidikan ya.
Yang lebih lanjut terhadap tatanan dunia. Together.
Bagaimana kondisi polusi di sekitar kita.
Kini ia menangani sendiri curhat online dibantu dengan psikolog dan helper sarjana psikologi.
Partai yang besar kan pilihannya adalah Golkar nomor satu.
Kan pertama kali main nggak diberi aturan.
Apalagi ketika kemudian resources termasuk aparatur dan anggaran negara digunakan secara sebegitu rupa.
Teman-teman di kampus, teman-teman di kalangan aktivis di mana-mana, saya yakin sekarang ini harus mulai rajin-rajin olahraga.

Dan kalau kita tidak ada planning untuk jangka waktu yang medium sama long term, itu bakal ada juga.
Jadi Badan Pangan Nasional itu mulainya adalah membuat neraca.
Bahkan kalau pesantren NU ya terikat dengan nilai NU yang 4 madzhab itu.
Tapi setelah SMP karena seringnya bersama, jadi ketika ada yang satu tausiah, yang dua enggak, kayaknya ada yang beda gitu.
Kemudian sama-sama kita ketahui bahwa posisi Rumah Sakit Indonesia sangat strategis.
Mungkin harus ke dokter spesialis ya berikutnya.
Cuma ya minimal ya udah bisa pakai sarung gitu lah.
Kondisi perekonomian Indonesia, kestabilan politik, dan juga bagaimana masyarakat bisa menyikapinya di sektor ekonomi.
Takutnya ya kayak gini, kayak pas lagi harga minyak mahal.
Konsekuensi pajanan polusi udara, kandungan-kandungan gas dan partikel yang tidak sehat ke dalam tubuh kita.
Ini sangat berguna ya.
Pengemudi memiliki hak penuh untuk menggunakan aplikasi pengiriman makanan lainnya secara bersamaan.
Nah, itu yang perlu kita sampaikan dalam kondisi naiknya harga cabai yang cukup tinggi ini. Iya.
Sebenarnya treatment sederhana itu harus kita sampaikan kepada masyarakat.
Sebenarnya kalau misal TC-nya di Jawa Tengah itu emang udah dari
Bagi wajib pajak terutama yang memiliki NPWP yang tidak melaporkan SPT tentunya ada sanksi.
Kemudian juga tapi mereka bisa mengontrol inflasi.
Tetapi tentu dari kebutuhan anggaran yang belum cukup.
Dia tahu sejauh mana dia harus ngambil.
Sedangkan beras mentik di Rp13.333.
Saya tahu ada beberapa organisasi yang sudah mengembangkan program itu.
Pertumbuhan ekonomi kita 2020-2021 juga di bawah 5%, minus dan kemudian 3%.
Kecurigaannya itu dikembangkan bahwa oh someday dia akan semakin.
Semen asli kapur ya.
Yang sangat dahsyat akibat sambungan listrik seperti ini.
Tapi saya tidak akan menjawab 4 hari dan 5 hari hal di sini.
Itu mantra Durga Kali.
Itu yang masuk dalam plan Mas. Yes,
Tadi Pak Menkes sudah mengatakan, Bu Nadia, bahwa beberapa negara ini mengalami lonjakan yang cukup signifikan setelah ada varian Omikron yang menyebar.
Siaran digital memiliki kualitas gambar yang lebih baik dibandingkan dengan TV analog.
Nah, ini disimulasikan mana yang paling memadai.
Dan sekarang sudah bisa diterima secara utuh di seluruh jaringan PAN.
Kondisi emergensi misalnya untuk kepentingan operasi.
Merintis karir di sepak bola itu.
Pas mendengarkan podcast ini.
Ia mengaku ketagihan mencoba wahana yang memacu adrenalin ini.
Begitu semakin lama volumenya semakin besar, labil dia.
Terus ada hujan juga kan sekarang mah tahu gitu kan.
Dan bagaimana dari sisi pegawai honorer sendiri, Pak?
Tapi ya saya lihat persoalannya memang begitu bahwa ada pandangan macam-macam.
Filipina juga punya hubungan diplomatik dengan Israel.
Karena begitu banyak partai politik yang lain, elit elitnya pindah dari satu partai ke partai yang lain.
Khususnya dalam konteks Iran dengan Israel.
Karena kalian cuma punya satu sama lain gitu.
Dan kemarin juga kita lihat bahwa.
Cukup memprihatinkan di tengah-tengah kita mengalami pandemi COVID-19.
Layarnya lebih cerah, lebih bersih.
Saya kemudian diminta untuk membantu membuat kopi jengkol.
Tapi faktanya memang data yang dimiliki oleh Kementerian Pertanian tidak sesuai dengan fakta yang ada di lapangan.
They never say apology gitu ya. Tapi bukan berarti mereka tidak baik. Tapi begitu kita sentuh.
Pandan lengis katanya kalau dia masuk ke dalam kulit, dia mudah keluar.
Pasca putusan MK sehingga ini menghindari sanksi peringatan keras.
Saya kira empat hal tadi yang memang mengakibatkan minyak kita mulai mengalami keterbatasan di pasar.
Kejuaraan ini merupakan level tertinggi Liga Surfing Dunia.
Meskipun tertunda-tunda itu undang-undang pemasyarakatan.
Makanya kita butuh banget peran media ya bener-bener penting.
Lantas bagaimana media memotret kiprah beliau saat menahkodai Jakarta?
Setidaknya seminggu sekali Rita menyantap cungkring Pak Jumat.
Anak-anak sejak dini kita harapkan bahwa mobilitas ke sekolah ke mana pun itu tidak lagi selalu diantar.
Kemasan minyak kita ini akan dinaikkan Rp1.000.
Di sini kita bisa menikmati pemandangan Bandung dari atas bukit.
Peselancar Indonesia keturunan Jepang Rio Waida.
Yang ingin memperdayakan mereka.
Memang tarif ini kan diperuntukkan buat mereka yang memang untuk atau.
Banyak gamblingnya itu di politik. Dikit sekarang.
Tak mengherankan jika pantai ini kerap menjadi lokasi kejuaraan surfing tingkat dunia.
Hussein telah berhenti menggunakan penyedia layanan pengiriman untuk restorannya.
Di luar kota Surabaya, Bandung.
Menurut hemat saya, hikmahnya dibalik segala sesuatu kan ada hikmahnya.
Selamat datang Pak Suyadi.
Soalnya pas ku 14 nggak jadi berangkat, temenku semua minta main di JRBL.
Jakarta besar besar, lebar lebar, kadang mungkin lebih lebar daripada kebutuhan.
Harganya sendiri dari yang paling murah bisa dijual berapa kain?
Jadi sempat tidak dapat digunakan dan kondisi listrik pun masih mati, padam.
Ya, sudah ada rencana seperti itu dari pihak sekolah.
Tauco Cianjur selesai sampai di sini.
Kita adakan untuk mewadahi agar tidak hanya pemain profesional dan amatir.
Masuk mobil atau masuk motor.
Ada yang berkewarganegaraan ganda terbatas.
Sebenarnya bisa saja menggunakan terigu kering.
Adalah menggunakan seri B sebagai barometer.
Bakar sampah juga menambah polusi udara di luar ruangan.
Di mana Peter Dutton memegang pendirian yang berbeda.
Kalau satu bulan bisa dua.
Disebut dengan Bali Mula. Nah, itu apa beda?
Mam, kayaknya aku pengen child free antar gitu.
Daun pandan dipotong sekitar 40 cm atau setengah lengan orang dewasa.
Kemudian publik secara luas menolaknya.
Untuk melakukan penyelamatan pakaian mereka atau barang berharga.
Terlepas dari banyak catatan yang kita berikan.
Karena biasanya kalau Eropa jelek, Tiongkok juga mengalami tekanan.
Jika masih ada vaskes atau lab yang masih memasang harga di atas HET.
Dan ada pengelukatan di segara atau yang juga disebut dengan di laut.
Ini bisa membantu meringankan beban sekaligus bisa membantu mendapatkan solusi.
Jadi kalau rendang punya kekhasan.
Sementara itu, sebagai salah satu destinasi wisata di Kota Bandung,
Mungkin salah kita sebagai orang tua yang tua-tua.
Karena mereka kalau tadi yang apa ngomongin soal.
Tapi ternyata itu tidak ada kaitannya dengan aktivitas di.
Kan semata-mata hanya di Kemenpora.
Kemudian saya mau ke Mas Adi, apakah memiliki pandangan yang cukup sama bahwa
Nomor 18 Tahun.
Ini biar kita Desember siapa tahu bisa liburan ke Bali, bisa liburan ke pantai kan, Bu.
Seiring disahkannya tiga undang-undang tentang Provinsi Papua Selatan, Papua Tengah, dan Papua Pegunungan pada akhir Juni 2022 lalu.
Satu itu, dan yang kedua apakah ada update jumlah korban yang ada akibat bencana ini?
Ya, pada resepsi diplomatik yang diselenggarakan oleh KBRI Seoul di Seoul ini dan akan disiarkan oleh beberapa media sosial.
Udah tertarik dengan surfing, mulai-mulai surfing. Mulanya gara-gara kakak.
Harapan besar Catur Arif dan Desi Widiawati untuk dapat belajar serta bekerja tanpa kendala akses internet akhirnya tercapai.
Bubuk karang ini sudah food grade atau aman untuk dikonsumsi.
Dia harus nyambung seperti ini, Mbak, kalau stop.
Ya, kami tunggu.
Jangan tertawa saat di atas, jangan bersedih saat di bawah.
Idam mengatakan proses rekapitulasi dikawal penuh oleh saksi peserta pemilu dan diawasi oleh Bawaslu.
Meski dihantui kesedihan membayangkan bagaimana masa depannya kelak.
Negara-negara Indonesia termasuk salah.
Itu didapatkan data bahwa dengan menggunakan vaksin yang berbeda dosis ketiganya itu terdapat peningkatan titer antibodi yang sangat signifikan.
Berapa kurungannya tentu sepenuhnya menjadi kewenangan dari majelis hakim.
Untuk mengantar para vaksinator ke daerah terisolir.
Ya, kalau wasit Nasrullah Kabirov ini sudah dua pengalaman ya.
Keamanan data menjadi sorotan, mengingat sebagian data yang dikumpulkan bersifat sensitif dan akan berdampak negatif jika terjadi kebocoran data.
Itu waktu sebelum masa corona tuh kita bisa rame-rame begitu.
Karena sebetulnya yang paling berisiko ini kan adalah para lansia ya.
Dan melihat bahwa tidak ada begitu banyak data tentang itu.
Pertama kali saya jadi manajer juara juga.
Kak Oli jujur kalau ke sini ngerasa kayak plong, bebannya itu hilang.
Makanan Lebaran dulu, terus dilengkapi sama makanan khas Betawi nih kayak gini.
Walaupun gue sebenarnya bukan anak muda, jadi gue kurang tahu ya, tapi kayak budaya ngekos.
Bahkan sejumlah pembeli dari luar kota Lumajang.
Misalnya kita dengan mendapatkan cabai atau sayuran yang lain dilepas oleh pemerintah dengan harga pasar bebas.
Serta studi yang kita lakukan di UI, UNPAD, dan Litbangkes.
Maupun dengan asosiasi-asosiasi pengusaha.
Dan mengapa di Jakarta yang seharusnya bisa mengakomodir demand.
Becak selama ini dikenal sebagai moda angkutan rakyat yang sangat populer. Menggunakan tenaga
Seikat daun pandan ini akan menentukan kegagahan para lelaki di desa adat Tenganan Pegeringsingan dalam perang pandan.
Karena gini, pejalan kaki itu saat ini urutan nomor 2 angka kecelakaannya di Indonesia.
Jadi walaupun saya dulunya emang suka per K-popan, jadi walaupun aku sudah tahu dunia per K-popan.
Itu isi surat protesnya PSSI begitu ya?
Kalau enggak kita siapa lagi kan seperti itu.
Eh, gue baru tahu loh, Cen, IPH Timur Barat begitu.
Tuh yang cowok-cowok pada ngumpul buat FIBA.
Sebagai salah satu dimensi dari
Terus karena kebetulan CLS juga punya kerjasama sama Ubaya.
Informasi penambahan anggota Dewan Tetap Keamanan PBB.
Kan mitigasi kan begitu.
Stres itu kita anggap sebagai bagian daripada kita sebenarnya lebih survive.
Sekarang rata-rata seluruh lembaga survei.
Flying Wheel ada dikasih program, tapi ya sendiri-sendiri aja di rumah. Sama kayak UPH, virtual.
Kalau bagi Bapak apa arti pentingnya?
Untuk saus ada pilihan saus barbecue dan mushroom.
Ini sudah siap untuk diproses ke bagian selanjutnya.
Selanjutnya, jangan minum minuman beralkohol ataupun berkafein.
Oke. Tapi kalau background keluarga tuh ada yang basket?
Taman-taman yang bisa digunakan masyarakat.
Itu kerennya presiden kita dan Badan Pangan.
Hingga ke pelosok pesisir timur Jambi untuk melayani vaksinasi warga.
Konstruksi suatu benda anyaman dapat memberikan wawasan mengenai sifat dan keterampilan penenunnya.
Kemudian juga Tiongkok juga turun 24%.
Satu jam dibuka untuk umum, sudah 3.000 pengunjung yang datang.
Ada contoh-contoh yang baik sebenarnya di Indonesia, sistem pertanian dilakukan oleh masyarakat adat.
Kalau tadi lihat Pak Asep, jalannya cepat banget.
Terima kasih Dokter Nadia atas penjelasannya.
Cakep ya gak tuh? Padahal mengeles aja saya itu.
Dan bagi sahabat Katadata yang ingin
Sampai sekarang, alhamdulillah kan Cimaja ini sampai ada perkembangan.
Sajian sup ayam kampung bercita rasa segar dan kaya rempah ini bisa Anda nikmati di kedai yang buka.
Apa yang masalahnya? Obesitas.
Tapi tentunya itu juga kita perlu bimbingan pemerintah.
Tiga variable ini yang kemudian bisa menjelaskan kenapa Partai Gerindra sampai saat ini.
Oke, baik. Saya ke Mas Adi lagi.
Tetapi bahwa dia tidak mungkin tiba-tiba saja.
Sementara es teler hanya berisi nangka, alpukat, dan kelapa muda.
Tindakan-tindakan individual, bukan.
Ya, terutama di bagian utara.
Berdiri terlalu lama juga nggak boleh. Nggak boleh ya.
Ditambah es kelapa hijau.
Menteri Koordinator Bidang Kemaritiman dan Investasi.
Mulai dari sistem, teknologi yang diterapkan, dan aturan secara teknis.
Lebih lagi aktif di luar rumah.
Ada di sisi yang kiri.
Biasanya buat apa sih Pak kalau beli tauco tuh?
Kalau turun ke daerah kadang-kadang ya menyapa struktur, kadang-kadang kalau nggak sempat ya enggak gitu kan gitu.
Kenapa? Soalnya nih ya,
Tapi keunggulan kompetitif dan komparatif itu perasaan saya.
Nanti ada data lagi muncul lagi.
Sedangkan croffle asin, Anda bisa mencoba garlic butter hingga bacon and cheese.
Namun mimpi ini bisa menghadapi hambatan atau berakhir dengan putusnya hubungan.
Eh, tapi kalau lu sekarang masih di CLS atau enggak?
Market conduct itu benar-benar menjadi perhatian.
Kalau lagi puasa kan suka lemes, terus bosen.
Jadi calon tunggal di
Jadi artinya pemeriksaan ini tidak kita harapkan untuk digunakan untuk peserta dalam perjalanan.
Bisa bentuknya seperti bisul di dalam otak.
Dan runtuhnya kebudayaan Hindu di sana pada abad 14.
Bener bener abis bubar lu langsung.
Kecepatan tinggi menuruni lembah di perjalanan sejauh 1,5 km.
Usaha puding jeli berwadah kelapa ini ia rintis sejak tahun 2012.
Dan itu bagi para pejalan kaki itu sebenarnya sangat bagus ya.
Kalau kita tanggapi semua kan nanti repot kan gitu.
Kan kita juga pernah baca nih Bu.
Khususnya kelompok-kelompok Houthi, kelompok-kelompok Hizbullah misalkan, seperti itu.
Maka akan lebih memicu reaksi yang pro kontra, ada yang tidak setuju, ada yang setuju, terutama di media sosial.
Gue gak jauh ke Denpasar dari Nusa Dua gue.
Korban yang meninggal dunia dari pihak Palestina menembus jumlah 10.000 orang.
Yang setara dengan Formula One istilahnya.
Karena ini kan berkaitan dengan banyak sekali kan yang ini. Unit PPA.
Ini tentunya tidak bisa melaksanakan vaksinasi booster ini.
Kami datang ke penggilingan kadang-kadang harus rebutan dengan orang lain.
Tapi kalau dilihat secara rata rata misalnya, Sandi tentu satu yang dibaca oleh publik.
Itu airnya dari kelebutan atau dari apa namanya dari tanah gitu ya.
Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Apa kira kira yang perlu dilakukan terhadap sebuah gedung atau rumah untuk mengurangi tingkat polusi udaranya masuk sedemikian rupa?
Memang polusi udara itu dampaknya sangat buruk bagi kesehatan kita.
Nanti kalau lu pribadi ada kompensasi gak sih dari tim?
Tiap tahun pasti diterima karena kan udah tradisi juga, pasti dari yang tua ke yang muda. Terus ya paling untuk ditabung, untuk tabungan nikah.
Coba diikuti.
Minimnya sarana dan prasarana untuk pejalan kaki disebut sebagai.
Layanan pengiriman. Actually, there was more than 7 grand because we had the other jobs. So probably about
Banyak orang masuk rumah sakit dengan penyakit dan pernafasan juga.
Nggak ada sih, tapi emang semua dasarnya suka olahraga aja.
Place. Also understanding that the fact that the role is changing does
mengikuti edaran tersebut.
Nah, itu pelajaran pertamanya yang harus kita pakai.
Ini tujuannya untuk ini agar kulit.
Itu yang dikhawatirkan oleh banyak bank dan kemudian pengembang juga dan juga customer.
Mengenali dan mengatasi beberapa hambatan dalam menjalani kehidupan yang.
Ini adalah alat pengukur udara yang kita membuat sendiri.
Jadi saya kira kekuatan PAN dengan Gerindra di Sumatera Barat.
Ini namanya adalah ampas terigu.
Desi Widiawati yang menggeluti usaha pembuatan logo bersama suaminya kini lebih mudah melakukan transaksi penjualan.
Tetapi Oktober ketika proposal yang kami terima dari Jepang itu memang ada mengalami kenaikan.
Karena mungkin gue belum tahu apa yang dia maksud dengan cara dia ngelatih, ya kan.
Proses panjang itulah yang kemudian.
Membaca detail terhadap produk dan layanan.
Yang memang dia cukup ekspansif gitu ya, cukup masif membangun infrastruktur bagi para pejalan kaki.
Walaupun hanya di beberapa wilayah pesisir.
Dan juga Duta Besar Republik Indonesia untuk Korea Selatan.
Keyakinan, tradisi, ekspektasi, dan juga persepsi yang kompleks tentang konsep kejantanan.
Dalam demokrasi, pemimpin itu memang.
Kemudian dia mendapatkan vonis 2 tahun penjara.
Terutama yang soal dokter spesialis ini.
Berbeda dengan lemper, meskipun bahannya sama ya, dari beras ketan.
Dan juga bukan hanya cepat tapi juga komunal, banyak dari berbagai sudut pandang dari banyak orang.
Bukan berarti pemerintah suka import, bukan.
Ya, well, cedera nggak ada yang enak kan. It sucks, man. Jadi kayak ya jawabannya iya, sangat menghambat gitu.
Jurus normalisasi sungai yang menurutnya.
Tapi isiannya gogos ini berbeda.
Perempuan dapat power semakin besar gitu.
Di hari Rabu malam tanggal 20.

Dan ini menjadi peringatan juga agar warga tidak mendekati area tersebut karena suatu saat atau kapan saja.
Namun kini kain tapis menjadi buah tangan jika Anda berkunjung ke Krui.
Dan bisa menjadi referensi ideologi kebangsaan yang kuat.
Mendorong negara-negara berkembang termasuk Indonesia untuk melakukan akselerasi pertumbuhan gitu.
Penjualan buku akan tersegmentasi dan dicetak dalam jumlah terbatas sesuai dengan kebutuhan konsumen.
Apabila untuk yang PCR konvensional ini memang ada yang harganya lebih tinggi.
Medi mengaku permintaan konsumen untuk sayuran organik kian meningkat.
Jadi dari sisi kita melihat urgensinya untuk pemberian vaksinasi.
Bagi ia dunia ini seperti mau kiamat.
Tapi ya kalau misal itu nggak dimulai dari kita, ya mau dari siapa lagi gitu.
Enak. Cuma di Citayam nih guys.
Tapi sekarang prioritasnya kan basket sama pelajaran.
Sehingga mengkontrol sebenarnya untuk diabetes juga.
Nah, ini yang sering jadi ini apa namanya kurang dipahami oleh masyarakat karena kalau osteoartritis itu pada sendinya.
Ya udah, jadi karena mungkin waktu itu sahabat juga istilahnya tahu juga lah dengan kondisi kayak gitu kan nggak bisa memaksakan untuk juara satu ya.
Banyak sekali pro dan kontra ya dengan eksistensi kerajaan Inggris dalam memasuki era yang luar biasa.
Saya harus jelaskan IPK merupakan dari.
Belum ada perubahan, belum ada perubahan, soalnya pulangnya kan itu.
Poco ini dijajakan di sejumlah toko oleh-oleh di Cianjur.
Ini jangan dulu terburu-buru mengatakan bahwa Jokowi adalah new hope.
Banyak juga wisatawan yang memanfaatkan Bandros atau Bandung Tour on the
Untuk jenis kejahatan tertentu dengan hukuman tertentu.
Dan sangat terburu-buru itu kalau data sendiri sampai hari ini belum dinyatakan valid.
Kemudian mereka merekam hubungan pacaran itu.
Menghimbau masyarakat menggunakan masker untuk melindungi diri dari paparan polusi udara.
Kami bertiga langsung cari makan siang ke sebuah tempat di kawasan Lembang.
Ataupun prosedurnya yang memang agak lamban dalam artian jalurnya, Pak.
Dari kelihatan dari fisiknya kita bisa melihat.
Dari ekosistem ini kalau saya lihat juga produktivitas kan berarti harus ada inovasi.
Maka dari itu ada kriteria khusus bagi penumpang yang duduk di area tersebut.
COVID itu adalah dari.
Jadi masjid ini memang dari dulu juga.
Sedang pemerintah tentu tetap yang harus dilakukan adalah.
Tadi misalnya disampaikan oleh Prof. Hamid terkait dengan alternatif pidana ya.
Kalau di destinasi wisata, itu yang bentuknya yang paling banyak adalah eksploitasi seksual untuk tujuan prostitusi.
Sama orang tua, sama semua masyarakat di Indonesia.
Setiba di lokasi kremasi, peti jenazah dibawa keluar.
Saat ini ia tengah melakukan pelatihan praktik cara pengoperasian KA Cepat di Depo Tegalluar, Kabupaten Bandung, Jawa Barat.
Masalah safety kita sudah persiapkan, baik itu safety di personal.
Bermain 2-3 menit, Ivar dikasih lagi nih.
Tapi kami tidak pernah di koalisi pejalan kaki.
Kondisi fisik ini bisa jadi karena dia punya sakit tertentu.
Ya, nah ini memang pekan ini kita menanti ya dari benua biru sendiri.
Itu paling tidak proteksi terhadap partikel.
Tetapi setidaknya ada early warning system yang dibuat di lapas.
Itu kan pasti artis ya, lebih sering ya.
Pasca putusan MK ini.
Oke dengan kalimat-kalimat Anda.
Kita melakukan sosialisasi kepada masyarakat.
saya ingin melihatnya diberikan dan tidak seperti pemirsa pertama yang berdiri dan berjanji kepada komunitas ini
Pasca dievakuasi, relawan-relawan ini memenuhi sektor pangan dan medis ternak.
Tahun ini kami akan mencoba mulai.
Dan dipikirkan segala konsekuensi, memungkinkan nggak misalnya akhir batasnya itu tanggal 25 Oktober dan 16 Oktober.
Kalau Ibu dukung Prabowo Gibran, partai-partai koalisi Prabowo Gibran dukung Ibu nanti di Pilkada Jatim. Nah, itu ada juga itu disebut Bu. Di Pilgub Jatim gitu.
Jokowi tinggal punya pengaruh.
SBS Program Bahasa Indonesia.
Alias mungkin mendapatkan pesan pesan plus plus, artinya bisa dikasih penalti dan juga dikasih kartu merah gitu.
Tapi nggak sampai nanya ke dokter belum memang.
Oke, Pak David, ancang-ancang yang mulai dilakukan oleh APMI sendiri dan juga tanggapan dari musisi-musisi juga yang sudah lama vakum konsernya karena COVID-19 ini.
Hal itu salah satunya dipengaruhi oleh perawatan dalam proses penanaman hingga panen.
Kita ambil ke sini agar kita bisa lihat sekarang di kondisi di luar seperti apa.
Karena ketika Raja Bali dikalahkan oleh orang Majapahit.
Memiliki beragam pantai yang indah.
Timnas U23 Indonesia takluk 0-2 dari Qatar pada laga pertama Grup A Piala Asia U23 2022.
Jengkolnya jangan dimakan mentah-mentah. Kalau dimakan mentah-mentah tuh asam jengkolatnya kandungannya lebih lebih tinggi.
Kalaupun ada fasilitasi katakanlah ya.
Masih perlu kita layani.
Untuk membangun dan memelihara sistem demokrasi yang sehat.
Permainan ini beruntukan bagi pengunjung berusia 3 tahun ke atas.
Nah, itulah problemnya. Jadi menurut saya tingkat kecerdasan gerakan sosial dan para pelakunya dalam waktu ke depan ini selama 5 tahun harus ditingkatkan berlipat-lipat.
Tapi urutan kelahiran sudah sesuai nih.
Ada Kementan, Kemendag, Badan Pangan.
Nah, kemudian juga bisa jadi yang ketiga karena sebuah kondisi fisik atau hormonalnya gitu ya.
Mendesak hampir di seluruh dunia.
Kitab-kitab yang berhaluan Ahlussunnah wal Jamaah.
Kita lanjut ke proses menghilangkan bulu di kulit sapi dengan cara dikerok.
Ritual ini disebut mesalin atau mengganti pakaian.
Kami akan dorong untuk mereka menyiapkan.
Bahwa arus suara Muhammadiyah yang selama ini memang.
Apabila ular berukuran lebih kecil, evakuasi bisa dilakukan menggunakan ember yang langsung dipakai untuk mengurung ular sehingga tidak bergerak ke mana-mana.
Selamat pagi Mas Bagus, terima kasih sudah bergabung bersama saya dan tim CNN Indonesia Business hari ini.
Mudah-mudahan segera bisa kita arahkan kita ke tempat yang lebih dalam lagi.
Waktu sekitar satu minggu. Nah, di salah satu bengkel milik warga Rappokalling, Kota Makassar.
Jadi misalnya kasus yang terakhir atau kasus yang sebelumnya yang berapa tahun yang lalu ya, yang Jawa Timur ya, Sidoarjo itu.
Atau di dalam bahasa Jawa dikenal sebagai iwak pe.
Adalah memastikan surat teguran berisi sanksi telah sampai ke pihak KPU.
Apalagi dengan ada perang di Rusia dan Ukraina sendiri, ya memang tekanan untuk energi, pupuk, pangan itu menjadi melonjak.
Kemudian keluhannya tiap tahun sama.
Di sektor ini dalam lebih dari satu dekade.
Kalau Mas Iman ingat.
Nah, jadi ini yang kemudian membuat konstituen kita.
Ngomong-ngomong itu berarti suara PKB kemarin bagus di Jatim.
Atau misalnya ada wisatawan laki-laki membawa anak laki-laki check in ke dalam hotel.
Kalau misalnya nongkrong di sana gitu ya.
Sensasi kriuk ketika menggigit kerupuk dianggap bisa menambah nafsu makan.
Oh iya ya Kak, harusnya kan aku begini, begini, begini.
Kita melihat bahwa 2024 ini adalah momentum di mana potensi kemenangan Pak Prabowo paling besar.
Yang menarik biasanya kalau mengolah buah, pertama dikupas terlebih dahulu.
Dan memang paling bagus itu yang mengerti adalah daerahnya masing-masing.
Gak cuma makro prudensialnya aja begitu.
Iya, ada beberapa kota yang berkomitmen ya, seperti Jakarta sebelumnya.
Dan kemudian kan juga teman-teman dari PDIP pun sudah mengatakan bahwa ya.
Tidak ada isu itu karena kalau.
Pertama perempuan, kedua muda. Banget gitu.
Dan pada bulan Februari itu, saya lupa tanggalnya.
Semua menganggap kita ini udah lebih longgar.

Ini pertama kali yang nanya dimarahin nih, Bu.
Ini pertama meningkat dengan jumlah yang luar biasa.
Pilihan saya jatuh pada kain khas Lampung, yaitu tapis Lampung.
Sehingga bisa menjadi surfer seperti apa sekarang ini.
Ini semuanya saya ingin terus dorong agar dikenal di.
Ketika musim panen tiba, durian jenis mentega ini banyak diminati oleh masyarakat.
Telah bergabung bersama kami melalui Zoom, Jazilul Fawait.
Bagaimana kalau memang ada keluhan.
bagi bangunan ketahanan nasional.
Kalau misalkan disebut oleh.
Muhadharah, latihan ceramah. Prakteknya pas keluar pesantren, baru keluar yang namanya masyarakat.
Mari kita sambut si anak Jember, Kak Arif Tauya Hidayat.
Ini sangat berbeda dengan warga di Hong Kong yang dinilai paling aktif.
Itu masih dilakukan proses pencarian dengan melibatkan beberapa tim relawan.
Di bulan Ramadan, menyiapkan sajian berbuka puasa terkadang cukup membingungkan ya.
Ini kejadiannya dulu kan pernah tahun 2017 atau tahun 2018 awal ya. 17.
Kalau yang dekat kita bisa langsung petik seperti ini.
Dalam satu tahun ini warganya ini inisiatif untuk memasang filter ataupun jaring ini untuk memfilter debu yang masuk.
Nah, masih di seputaran Pasar Wonokromo.
Wah, ini pelatih ada pemain bagus kok nggak dipanggil sih.
Dan baru-baru ini turnamen golf mulai kembali diselenggarakan.
Ritual pembersihan diri ala umat Hindu di Bali ini dapat dilakukan oleh siapa pun.
Sehingga pada saat panen yang sekarang ini.
Di mana nantinya pajak ini juga akan ditaruh di tempat-tempat rest area, di tempat-tempat umum.
Berada di Kecamatan Manggis, Kabupaten Karangasem, desa ini memiliki keunikan.
Adalah pertemuan tertutup ya. Jadi saya.
Apakah di tempat-tempat massage ada anak-anak dipekerjakan?
Kita jadi harus belajar juga dari kasus pada saat pandemi, di tengah situasi pandemi.
Bulog itu harus meng-offtake berapa, kemudian stok levelnya berapa.
Ya, pokok utama itu yang susu.
Dan bentuknya ada empat, Mbak Desi. Pertama, itu adalah grooming.
Ia mengatakan masih banyak ruang untuk perbaikan dalam hal konstruksi pendanaan pemerintah federal terhadap perumahan sosial dan terjangkau.
Tapi kalau kita rapat-rapat dengan Pak Presiden.
Kira-kira apa nih Pak pesan-pesan?
Bersihin beneran. Telinga bagian tubuh yang berfungsi untuk mendengar ternyata juga memproduksi kotoran.
Tenun kapas dengan motif benang emas atau perak ini.
Nah, di sini sudah ada tiga makanan khas Dobo.
Mas Arief, kita bedah soal putusan hari ini ya.
Bondan pun menyebut pemerintah didesak untuk konsisten dan tegas.
Mancanegara, kantor perusahaan multinasional, hingga lembaga pemerintahan.
Kadang-kadang kita meminta untuk diberikan vaksinasi atau imunisasi influenza.
Tapi waktu itu cuma dipecandain ke CLS.
Berwarna emas yang berada di atap masjid.
Ini dikecualikan bagi kelompok rentan yang masih bisa mendapatkan vaksin COVID-19 secara gratis.
Menggantikan tenaga kayuhan, penarik becak mengawinkan sepeda motornya dengan becak agar
Mulai dari jalur Lingkar Gentong di Tasikmalaya hingga Malangbong, Garut.
Di sini kita juga berusaha bikin film yang paling paling utama tuh jujur dari kita, kita pengen bikin.
Yang bisa membuat terjadinya awan panas, timbulnya awan panas ini yang terjadi.
Kalau khusus untuk anak-anak.
Jadi emang mereka udah tahu lah.

Ya, saya sudah kemarin langsung memberikan informasi ya kan.
Dan ini adalah kondisi di sekitar kita sekarang. Di sini.
Dulu kan kita ngomong lah kolega.
Mengkolek data tentang tingkat kebugaran.
Ini kan sesuatu yang menurut kita, menurut kami ini yang ada di tim ini bertanya-tanya, ini wasit ini edan, gendeng apa gila ini?
That our weaving is Australia wide.
Ini Israel itu kan sebetulnya sejak tahun 67 kan sudah perang.
Burung-burung di sini sudah terbiasa berinteraksi dengan manusia.
Iya, isunya Januari. Januari.
Dan oleh karena itu harus menjadi alert kayak gitu ya.
Jadi menurut saya tidak mudah menjadi diktator. Tentu saja yang kemudian lebih mudah itu adalah menjadi penguasa yang menang secara elektoral, lalu kemudian memanjakan pragmatisme orang banyak.
Inilah pemilihan umum, terutama pemilihan presiden, yang akan menjadi alarm keras yang membangunkan gerakan sosial.
Pengunjung juga bisa berenang dengan hiu paus asal tidak mengagetkan dan menyentuhnya ya.
Jadi deg-degan gue nih.
Selanjutnya diberikan bumbu garam, bawang putih yang telah dihaluskan, dan perasan jeruk limau.
Jadi artinya selain kapasitas yang harus tidak boleh apa namanya tidak boleh.
Tapi pada saat petani harganya terlalu tinggi, konsumennya kasihan. konsumennya juga
Dan kemudian pihak bank juga khawatir untuk meneruskan pinjamannya.
Yaitu memuliakan manusia dan berupaya untuk membangun kehidupan bersama yang lebih baik atau kemaslahatan bersama gitu.
Nyatanya jengkol memiliki banyak penggemar loh.
Keuntungan yang pada tingkat yang wajar.
Tapi perjuangan, surat, desakan.
Karena ini jukut gorengnya digoreng kering, jadi ini tuh krenyes-krenyes, gurih, apalagi ditambah dengan sambal dadakan seperti ini, auto nambah terus.
Nah, cuma memang ini unfortunate ya.
Karena dulu aktif Ibu kan jadi anggota DPR RI itu.
Oke, mungkin bisa lebih Anda gambarkan lagi. Dari tadi kami menyaksikan juga video-video yang Anda kirimkan, di mana tadi sempat dinyatakan bahwa kalau di kampus di SNU begitu bahkan tidak bisa beroperasi kampusnya.
Dan itulah yang saya lihat sepanjang 2024 ini.
Apa kata orang tua pada saat Dita waktu itu memutuskan untuk pindah ke Korea Selatan?
Yakni iman, Islam, dan ihsan.
Bersih-bersih gitu, jaga gitu. Jaga, jaga.
Masyarakat Jawa Tengah rasanya cukup antusias untuk vaksin.
Nah, apalagi dipadukan dengan sambal kacangnya makin nikmat.
Oh, berarti itu bahasa utamanya Mandarin?
Karena hidangan ini bisa ditemukan setiap hari mulai pukul 7 pagi hingga 6 sore.
Wah, kami nggak mau ada kekerasan gitu.
Pas ya? Berarti ya? Pas.
Apalagi dengan tekanan-tekanan tadi juga.
Kemarin tuh sempet ngeliat bahwa.
Jika melewati batas tempo sekitar 7 hari atau seminggu akan dikenakan denda untuk SPT tahunan pribadi yaitu sekitar Rp100.000.
Ini belum selesai, kita baru selesai satu, setelah satu urusan selesai, bersiap untuk urusan berikutnya.
Dan kalau tidak salah tema untuk Hari Anak Nasional tahun ini adalah Anak Terlindungi Indonesia Maju.
Jadi harga keekonomian pasar ini gapnya cukup besar dengan antara harga keekonomian dengan HET dan DPO.
Yaitu Ibu Alex Gotts. Selamat sore, Bu Sri. Oh ya, selamat siang, Bu Sri. Iya, selamat sore. Ini diwakili ya, diwakili dengan
Itu yang disebut dengan anarki.
Kan ada aturan tuh, pemain IBL nggak boleh diambil sama timnas selama kompetisi berlangsung katanya.
Harapannya kita bisa lulus sehingga tahun depan kondisi pandemi bisa jauh lebih baik.
Dan diolah menjadi berbagai macam olahan.
Seorang warga yang kami temui mengaku sengaja baru mengambil booster.
Mendorong mereka untuk makin aktif.
Matapunai, garam sebuku.
Padahal bisa jadi itu anak adalah objek seks dari si wisatawan laki-laki.
Nanti pasti akan berkurang keluhan-keluhan itu.
Mata saya tertuju ke halte Bundaran HI yang berada di seberang halte Tosari.
Itu semua sudah di cover oleh pemerintah.
Sehingga penegakan hukumnya juga.
Berikut laporan tentang hal itu yang disusun oleh Ciara Hain dan Anna Henderson untuk SBS News.
Memang terlihat sepi, namun ada saja yang mampir untuk sekedar membaca.
Organisasi PBB di bidang pariwisata dunia.
Jadi kalau saya mengatakan begini.
Di bawah Bhinneka Tunggal Ika, Pancasila segala.
Sekarang itu defisitnya berapa?
Walau lemah secara ekonomi.
Peluit, Pak, udah berapa puluh tahun, Pak?
Saya kemarin merequest di radio KBS World di sini, judulnya Holiday.
Kita tahu bahwa sudah lama tahu bahwa kondisi dunia pangannya.
Meskipun vaksin telah mengurangi kematian akibat pandemi.
Skala penyimpangan ini tidak pernah kita lihat sebelumnya.
Didapatkan sekitar 92 orang yang positif COVID-19 dan sudah langsung diarahkan ke Wisma Atlet.
Jadi saya kira ini bagian dari momentum, tapi.
Biasanya kita kalau operasi sampai ada yang sampai 6 jam.
Yang menjadi petunjuk untuk selanjutnya dilaksanakan gelar perkara, peningkatan status dan serangkaian proses gelar perkara.
Masing-masing pemerintah daerah itu sebenarnya sudah paham.
Lebih mirip dengan politisi-politisi Golkar.
Sebab produk kereta cepatnya yakni KCIC 400 AF telah berhasil di Indonesia.
Kondisi saat ini masih hujan besar di beberapa tempat.
Yang menyerahkan itu kepada masyarakat.
Dan nyawa yang paling vulnerable, paling rentan dan paling terekspos adalah ketika berjalan kaki.

Namun kini produsen menambah aktivitas produksi menjadi 3 kali seminggu.
Tapi kalau misalnya agak lebih cepat sedikit.
Iya kan? Ini nggak P21 ya Pak ya? Nah, udah.
Yakni rasa bule, harga pecel lele.
Sehingga nantinya tidak mengalami kesulitan.
Karena Pak Teddy melihat mantuk-mantuk, jadi saya pikir, nah mungkin ada.
Tadi kan Ibu Khofifah bilang PKB beda nih.
Atau ya hal yang nggak bisa diterima gitu.
Tertinggi adalah 1.000 rupiah.
Tapi mungkin karena dilihat begitu ya saya.
Jadi pemerintah pasti dua-duanya ingin dibuat happy gitu.
Salah satu komentar netizen yang paling banyak dilontarkan adalah.
Kemudian apakah Kementerian Pendidikan juga memiliki program agar anak-anak tidak mengakses atau mencegah anak-anak dalam mengakses konten-konten yang membahayakan dirinya atau masa depannya.
Warga mengaku heran karena biasanya singkong jumbo yang sering dijumpai ukurannya sebesar lengan tangan orang dewasa.
Jengkolnya juga sudah matang.
Tapi kalau misalnya sekarang aja belum ada.
Itu mah bukan moderat ya gitu.
Mengatakan bahwa pilihan individu secara kolektif dapat membawa perbedaan positif terhadap.
Para kedi menyambut baik turnamen golf yang digelar khusus untuk para kedi.
Suckers for any information where none's available.
Terus tadi mainnya gimana?
Dan untuk soal pengamanan ini juga Kapolri sudah berulang kali menyebutkan dan juga Gubernur Papua akan menjamin keamanan.
Nah, yang terjadi adalah saat sekarang ini karena adanya pandemi dan kemudian purchasing power turun.
Adalah sektor pengolahan, kemudian juga perdagangan, perbankan, dan juga asuransi.
Ya, gaya-gaya begini, 2 hari lagi pegel.
Para pekerja Indonesia itu, Bapak.
Dan Kementerian Komunikasi dan Informatika juga ikut andil dalam pagelaran ini.
Apa yang sedang kita bicarakan terkait dengan soal jadwal pendaftaran.
Tinggal naik kelas doang gitu ke Gloria atau cari sekolahan lain nggak atau nggak? Udah nggak?
Terutama di bagian tepi yang lebih sulit untuk dibersihkan.
Pengenlah semuanya. Nah, itu juga sama, aku juga itu ada tuh.
Ya emang lu sampai sekarang juga emang banyak sekolahnya?
Sepak bola saya lihat tuh sampai.
Pada saat kita melangkahkan kaki.
Nah, karena itu idealnya memang harusnya sudah ada.
Tapi tahun lalu harus setback, mundur sedikit karena cedera.
Namun ia mengatakan kepada Radio 3AW bahwa pemerintah federal akan mempertimbangkan.
Prinsipnya dalam kami melakukan pendaftaran itu kami mempertimbangkan aspek legal dalam hal ini norma-norma yang berlaku.
Selain itu, adanya ancaman baru, maka proteksi ini harus segera diberikan.
Dan sampai saat ini persiapannya seperti apa?
Jadi kalau Kubah lava gugur itu sudah pasti.
Badan Pangan Nasional masih kita sama sama melihat.
Tak heran biasanya hasil dari sayuran organik tampak lebih segar.
Surfing itu bisa jadi potensi untuk memajukan prestasi kita sebagai sebuah negara yang bisa membawa derajat Indonesia ke dunia internasional.
Kalau kita bicara mengenai Tiongkok yang menarik tadi beberapa referensi yang saya baca.
Megambel adalah seni memainkan gamelan khas Bali.
Jadi sebenarnya ini adalah produk yang dibuat di Indonesia.
Hanya saja seperti yang sudah disampaikan, memang hujan besar dengan intensitas curah hujannya termasuk yang cukup sangat deras di sekitar 80 tahun terakhir ini.
Person ya, Satya Lencana.
Karena ini saja sudah berat secara global ya, bukan hanya Inggris.
Karena salesnya turun, kalau diteruskan dia memberikan pinjaman.
Peristaltik usus atau di ususnya pun juga akan lebih baik gitu.
Nah, itu yang akan mengganggu ya perdagangan dalam negeri, terutama pasar obligasi dan pasar saham kita.
Para keluarga korban dan pejuang hak asasi manusia menegaskan tak akan berhenti menggelar aksi di depan Istana Merdeka.
Rambut memutih terjadi karena berkurangnya pigmen melanin sebagai zat memproduksi warna rambut.
Dia bilang bahwa referendum, The Voice kalau didirikan.
Awalnya sih kayak gitu, terus terus keterusan ya kita tahulah kenapa kita harus perang pandan kayak gitu.
Yang menjadi saksi perkembangan Islam di Tangerang, Banten.
Pembangunannya benar-benar bisa tidak, apa, pinjamannya tidak bisa dikembalikan oleh pihak bank.
Waffle cukup mudah, hanya dengan memanggang adonan croissant dalam cetakan waffle.
Fake news plays on humans' low.
Kita akan kembali setelah jeda iklan berikut.
Gangguan jiwa dan bahkan bunuh diri juga semakin meningkat di kalangan anak anak.
Karena kita tahu sebetulnya ada payung hukumnya begitu Pak Ganjar untuk melakukan pemaksaan atau memberikan sanksi bagi pihak-pihak ataupun warga yang menolak untuk divaksinasi.
Maksudnya kalau misalnya kita udah punya mimpi, ya udah.
Tahu nih sok sibuk dah. Itu dia lagi.
Kalau bentuk kekerasan seksual yang di perkotaan dengan pedesaan memang ada perbedaan karakteristik ya.
Pada akhir Januari itu stok beras itu lebih kurang 12.000 ton.
Selagi kamu aman-aman aja kaki apa, lanjut aja udah gitu sampai finish.
Apa benar Pak Prabowo terjepit?
Nah, jadi kalaupun terjadi penolakan,
Eh, tapi itu kalau gitu harus sama fisioterapis ya, nggak bisa sendiri gitu?
Kurang lebih begitu, Mbak Saza.
Aduh, ini agak susah juga ini.
Nah, ini juga harus direformasi ya.
Rio memastikan diri menjadi orang Indonesia pertama yang berlaga di WSL Championship Tour 2020.
Ya dari situ keterusan lah. SMA lebih serius lagi maksudnya.
Yang dilakukan saudara-saudara kita yang kebetulan.
Yang masih mematok harga tinggi.
Tentunya ini akan memperkaya jenis olahan sukun yang merupakan identik di Kabupaten Cilacap.
Atau tadi Bapak bilang ada intelijennya dulu.
Bukan tidak mungkin kita ingin punya target apa liga terbaik di Asia Tenggara.
Nah, mengapa kasus kekerasan terhadap anak ini terus meningkat setiap tahunnya?
Ini dibopong atau gimana sih Bang?
Sampai akhirnya jadi bulat.
Di tempat ini anak-anak dapat mengenal budaya Korea.
Sebenarnya sudah bisa masuk kategori.
Tidak terlalu parah. Ada yang merasa ngilu, pegal-pegal di lengannya.
Belum, masih dengan kesibukannya.
DPR RI lagi karena tadi sudah disampaikan bahwa ini sudah final begitu Bu Kurniasih.
Tidak hanya Loki atau fans dari Secret Number.
Tinggal ini kan Bu, tinggal kemarin udah sparring ya, Bu.
Pasukan Kuningan yang dipimpin oleh Panglima Dipati Ewangga.
Dan posisi kebintangannya yang selama ini seperti Gerindra.
Kabar baik, Mas Reinhardt. Baik, kabar. Pak Windu. Ya.
Naya, selanjutnya kita akan bergeser ke koresponden CNN Indonesia Eka Rima di Surabaya, Jawa Timur.
Selain emisi kendaraan bermotor, sektor industri juga dituding turut menyumbang polusi udara di ibu kota.
Itu faktor 2016 yang mungkin ini kali pas lagi zaman lagi on onnya.
Apalagi ketika sudah ditentukan berbayar, kemudian jenis vaksinnya diberikan kebebasan.
Jadi dari target sasaran ini status vaksinasi yang pertama sudah 170.
Like I have order for Uber or Menulog or Deliveroo, whatever.
Sementara mereka sudah membayar jauh-jauh hari bahkan sebelum adanya lockdown.
Penyakit-penyakit itu kan tentu juga mengurangi.
Karena harga acuan ini pasti setiap kota, setiap daerah itu berbeda.
Tidak bisa mengimbangi ya laju perkembangan kejahatan yang ada. Ya.
Artinya bisa saja ya sekarang yang sudah dihitung ini.
Not just fighting an epidemic, we're fighting an infodemic.
Saya sebut aja lah bank lah gitu.
Khususnya 12 tahun ke bawah.
Menyatakan dukungannya akan tetap berada bersama dengan Israel.
Terus nggak jadi. Soalnya waktu itu KTP lu belum jadi ya?
Yang ketiga adalah penganekaragaman konsumsi dan keamanan pangan.
Tidak apa-apa ya saya bahas sedikit soal Anda juga sempat melanggar kode etik.
Tebu itu tanaman semusim, Mbak Desi.
Tadi kebutuhan 30 juta kilo per tahun.
Ke bayang-bayang era sebelum reformasi yang justru kita hendak jauhi.
Dede juga menyebut hitung cepat tidak bisa dijadikan patokan karena punya toleransi kesalahan dan bukan hitungan sebenarnya.
Harta lainnya 5,55 miliar dan harta bergerak lainnya 260 juta rupiah.
Jadi non-discrimination berdasarkan kerjasama bisnis, business to business untuk kebutuhan kapasitas bandwidth nasional.
Ornamen itu melambangkan apresiasi terhadap Dewa Bumi.
Tapi kalau dari aturan gitu ya Pak.
Berarti lu lama juga tuh recovery lu?
Pas ini, pas ada Widhi juga.
Jadi Sandiaga saat ini sudah pamit dari Gerindra.
Mas, berarti apakah emang ada strategi khusus PAN?
Nah, lalu kemudian dinamikanya apa namanya yang bersangkutan ketemu ketua umum.
Itu juga mungkin nanti partnya Menteri BUMN dan holding BUMN PTPN 3 gitu ya.
Varian menu di sini juga tak kalah berbeda dari tempat sebelumnya.
Itu di luar apa yang kita bisa lakukan.
Di Korea sekarang banyak banget di pinggir jalan itu.
Ini yang masing pakai hanya Indonesia.
Berhak memilih masa depan untuk kami.
Jadi tentu segenap staf kepelatihannya juga memantau jalannya.
Masih hubungan bagus lah di sana.
Nah, panen rendeng itu biasanya sekitar 60.
Kemudian disederhanakan menjadi urea sama NPK gitu ya.
Dari Ganjar Pranowo dan Mahfud MD dari laporan LHKPN 12 September 2023 untuk Ganjar Pranowo kekayaannya 15,42 miliar.
Udah punya sejarah keislaman seperti itu.
Selanjutnya kita melihat pasangan berikutnya.
Bencana itu terjadi pada saat kita.
Pak Kadir, instruksinya sudah jelas ya, sudah satu minggu tentang harga eceran tertinggi.
Termasuk pihak pihak lain yang mendukung Pak Prabowo secara langsung ya.

Dari 800 meter.
Adalah Nicholas Alfianto, pebisnis kue dalam buah yang merintis usahanya pada 2012.
Namun ingat, tetap kenakan pakaian yang aman, terutama ketika sedang menangani ular berbisa.
Katon, ada Bima, ada Kaleb. Iya. Yang muda-muda Wisnu, Wewe, segala macem lah pokoknya.
Khususnya di Jabodetabek, saya akan berbincang dengan seseorang yang ahli mengukur kualitas udara.
Bagi sebagian orang, makan tanpa kerupuk bagai sayur tanpa garam alias gak lengkap.
Pecah juga kayaknya rasanya ini banget deh.
Artinya posisinya atau statusnya adalah tervonis ya.
Recognized and it must be treated. WHO.
Ini sulit biasanya ada batas-batas boundaries yang tidak boleh dipegang atau supaya si anak ini juga tidak diperalat begitu saja.
Ghea Klarissa, Heru Sudarmanto, Surabaya, Jawa Timur.
Telur, dan juga sambal.
Dari gangguan pergerakan tanah juga nih.
Kalau itu sudah selesai, selesailah sudah.
Kalau kita ke dokter, kalau kita ke dokter umum,
Tambahkan terigu kering agar adonan menjadi kalis dan siap dicetak.
Termasuk juga di dalam survei Partai Umat.
Lalu sebagai apa, guru bangsa.
Ini kan mendekati pencoblosan, apakah ini tidak dipolitisasikah atau bagaimana?
Sekarang bicara sewa lahan.
Nah, karena itu tim nasional pun bisa menjadi baik.
Selain saya, Rifda dan Yusril, ada juga nih pelancong dari Jakarta.
Kalau Bapak tadi mengatakan memang ini momentum bagi para pelaku pasar untuk bisa mengambil.
Kita akan membahasnya dalam Editorial View kali ini bersama dengan Suryanto.
Sebenarnya kan bagi siapa aja yang terus menerus melakukan jihad itu.
Itu kan ada pertemuan di Istana Bogor tuh.
Perdana Menteri Anthony Albanese pernah mengatakan.
Apalagi OJK sekarang akan mengawasi kripto juga.
Tidak ada intervensi arus masuk dan tidak ada intervensi arus keluar ya seperti di tahun 2020.
Ya, selamat pagi Pak.
Kalau dirujuk jauh jalannya juga kan.
Terus berangkat ke Australia lagi setelah lulus.
Apakah komunikasi masih bisa lancar dilakukan atau terputus?
Bapak Gubernur datang ke sini memberikan bantuan, yaitu bagi anak yang kurang mampu itu bantuan 10 HP untuk pembelajaran.
Social movement, kritik-kritik dari berbagai kalangan.
Dari pekerja di Wisma Atlet.
Itu. Itu lagi tanggung tuh, lagi jelek-jeleknya tuh.
Ganjar kemudian Amin dengan adanya putusan DKPP pada hari ini.
Dan kali ini saya berkesempatan untuk ikut langsung uji coba kereta cepat Jakarta-Bandung.
Sekarang kan ramai juga mengenai restru kan gitu.
Pemeriksa fakta seperti Sushi Das dan timnya meninjau konten viral di media sosial.
PVMBG memiliki alat alat yang luar biasa begitu.
Kedua, ada bukti kan bahwa 41 orang meninggal.
Sekali lagi kami ingin sampaikan bahwa PCR ini adalah pemeriksaan canggih.
Ya. Waktunya kapan kita nggak tahu.
Tapi kalau ke sini harus rela antri ya, karena bakal panjang banget antriannya.
Pengaruh itu lebih sulit untuk dirawat.
Emiten-emiten ataupun sektor perekonomian apa saja yang pasti terdampak dengan kebijakan kemungkinan ketika The Fed menaikkan lagi suku bunga di November mendatang, Pak?
Ini sudah sounding ke Prabowo kah? Bagaimana tanggapannya, Bang Dasko?
Kita pakai pandan lengis. Biasanya yang lebih tua sih, yang enggak gimana.
Biasanya kalau yang paling parah luka perang pandan di leher.
Lalu dilihat juga dari segi hidupnya atau pola hidupnya.
Rian Fernando, Dwi Agung Yuldiarto.
Dilanjutkan pada Februari 2018, Edi Rumpoko yang merupakan wali kota Batu menjadi tersangka kasus korupsi proyek dengan vonis 5,5 tahun penjara di tingkat kasasi.
Kasus-kasus yang ada saat ini.
Langsung secara fisik tanpa ada rasa khawatir.
Oke, tetap yang pertama dulu yang ngapalin, terus yang lain ngikutin.
Bahwa tidak semua orang.
Apalagi kan ini kalau misal PON-nya 2012, Jateng itu kan emas kan.
Panas jadi teman sehari-hari bagi para pembuat kerupuk kulit sapi.
Kayak tahu aja segalanya gitu kan.
Dengan harapan nanti setelah jadi 3 tahun lagi.
Tetapi ada itu sebagai reference ya.
Ini juga harus dikelola dengan baik.
5,75, berarti ada
Pemerintah belum memberikan persetujuan impor kereta rel listrik atau KRL bekas yang diajukan PT KCI.
Buat pendengaran. Ya kan? Jangan diulangin, beneran. Iya deh, kayaknya lebih aman cari ke dokter aja deh. Nggak usah ribet.
Tapi nanti angka-angka penyakit tadi itu juga akan merambat naik.
Nah, tentu saja ini merupakan sesuatu bisa dianggap sudah tahap krisis kah, Bung Sofyan?
Sehingga kami pun langsung tahu, jadi di daerah mana sedang terjadi apa gitu.
Anjir, gue kok kayak gini gitu.
Ada sekitar 1,65 wajib pajak badan dan 17,35 wajib.
Terjadi kegaduhan kegaduhan yang kemudian dipersepsikan oleh publik.
Kawasan Kuningan, Jakarta Selatan kini telah bertransformasi.
Tersedia dan alhamdulillah dijamin BPJS.
Dengan tujuan olahraga itu ini seberapa?
Sisi lain Amerika adalah kiblat yang berbeda.
Masih bisa mengantisipasi hal tersebut ya.
Dan akhirnya kami juga akhirnya memprotes kementerian terkait atau pemerintah dalam hari ini Kepala Badan Pangan ya.
Sekali lagi. Terima kasih, salam buat teman-teman muslimah.
Karena memang kalau tidak, satu hal yang kemudian tidak bisa kita pungkiri bahwa.
Saya ditemani Koordinator Nasional ECPAT Indonesia Ahmad Sofyan.
Kemarin tuh penawaran imbal hasil.
Kita harus bergantung pada kaki kita sendiri.
Ya karena kan kita juga kan kalangan ke bawah ya, kita naik angkot aja lebih simpel juga kan.
Sepak bola itu 90 menit plus tambahannya.
Itu juga dikembalikan, tapi dikembalikannya melalui ke Palestina ya.
Kita manfaatkan untuk kita olah kembali menjadi.
Tapi kalau misalnya di film ini, gue ngelihatnya film ini tuh punya penempatan yang special karena mungkin gue belum bisa berani, belum bisa jelasin secara menyeluruh karena ada suatu spoiler-spoiler tertentu gitu ya.
Antrian mau masuk mall sekarang cuci tangan dulu ya kan.
Kelihatan perekonomian nggak terlalu banyak terganggu gitu.
Banyak orang yang akan meninjau ulang.
Dan juga mayoritasnya terjadi di lingkungan kementerian.
Saya sempat lihat postingan yang seperti itu.
Atau JPO Karet Sudirman yang dikenal sebagai JPO Pinisi.
Kita harus menjalankan lebih banyak tes.
Karena P3 tidak dihitung misalnya.
Tetap juga konsisten di atas. Terus.
Dan Rp50.000 di akhir pekan.
Evaluasi dan juga nanti dibutuhkan persetujuan dari Presiden Republik Indonesia.
Nah, kalau ada ketidakpercayaan, yang saya khawatir akan muncul banyak komplain. Ya.
Social movement untuk memberikan kritik.
Kembalikan pembinaannya ke keluarga.
Karena ramai diperbincangkan di media sosial.
Dan bagaimana penanganannya itu ada ECPAT ini.
Termasuk yang beredar di Indonesia ya.
Antara daerah ya benar.
Awalnya sih belum ada nama Es Teler itu gitu.
Justru yang salah satu yang membuat pemantik belum ngomong.
Men have learned really to hide those feelings.
Maka akan muncul kekakuan-kekakuan dalam tubuh yang bukan tidak mungkin dia juga akan merangsang dari ligamen atau otot dan kemudian bisa saraf juga, sehingga akhirnya dia akan mudah sekali terkena nyeri gitu loh.
Mungkin seluruh Indonesia sudah perlu dipertimbangkan.
Kak Arif, thank you banyak ya Kak waktunya Kak.
Sehingga jarak itu tidak perlu jarak langkah dengan panjang, tapi yang biasa saja.
Dengan apa pekerjaan atau karir lainnya. Gitu.
Nah, tinggal ketika kemudian ternyata.
Seluruh warga binaan dan para petugas.
Klaim kebenaran yang benar itu caranya begini, yang lain tidak benar gitu.
Ini adalah seorang penulis dan juga pakar dalam bidang kesejahteraan pria.
Hal-hal yang tidak hanya soal kesehatan.
Karena ada pelajaran yang buruk.
Ya, ini kembali lagi ke alasan apa namanya anggaran ya.
Karena KPU adalah lembaga resmi.
Anjing saya tuh menang di Thailand.
Karena akan meningkatkan kadar gula darah secara drastis.
Tahun di BUMN dan masih ada waktu 1 tahun lebih lagi.
Peternak tidak punya rumput, kesulitan mencari rumput itu kan apa ya, rasanya itu kayak seperti.
Kalau undang PP yang selama ini ada itu undang-undang sebelumnya, Mbak.
Peningkatan itu berdasarkan laporan yang dilakukan oleh masyarakat.
Dari kondisi pasca Kongres 2024.
Nah, cuman ini kejadian ini.
Dari segi penegakan hukumnya, bagaimana di Indonesia?
Jadi ini satu pelajaran bagi semua yang ingin yang menerima tugas dari Sang Pencipta kehidupan ini.
Dan hasilnya bisa keluar hanya dalam waktu kurang dari 5 menit saja.
Nampak di kegiatan sekarang ini.
Mas Arief Budiman. Selamat malam, Assalamualaikum Mas Arief, salam sehat.
Berapa provinsi yang dimenangkan.
Setelah timnas sih kayak, soalnya aku pertama timnas tuh umur 15 tahun.
Nah, yang paling penting juga dari sisi fatalitas.
Akses terhadap vaksinasi atau imunisasi COVID-19 ini menjadi tetap bisa.
Yang ditulis oleh Ciara Hain untuk SBS News dan disampaikan oleh Ricky Kusumo.
Tiba-tiba menjadi bagian dari koalisi.
Ya, di rumah aja selama PPKM ini paling enak nonton Korea sambil ngemil nih.
Sebagian peserta mengaku baru pertama mengikuti turnamen golf.
Akhir tahun ini tentu berbeda dengan akhir tahun lalu.
Ya, jadi ada programnya gitulah. Kalau misalnya dari satu bulan pertama itu kan fase 1 tuh.
Hunian sejuk Lukman dan Ida berdiri di lahan seluas 250 meter persegi dengan luas bangunan 200 meter persegi.
Yang pertama dapat dilihat dari kemasan.
Trayek ke sana lagi hanya satu mobil.
Seperti tahun 2019-2020. Ya. Nah, saya akan juga memperkenalkan tamu kami yang lainnya.
Penelitian yang dilakukan para peneliti menunjukkan bahwa warga Indonesia hanya melakukan 3.513 langkah tiap harinya.
Untuk ban motor trail juga menggunakan ban dual purpose alias segala medan.
Bisa mempengaruhi negaranya sendiri, negaranya masing-masing.
Terutama juga abu vulkanik mengarah ke sana.
Kenapa memilih menggunakan angkot daripada ojol?
Dita, terakhir, Secret Number akan menggelar konser di Jakarta 28 Agustus.
Jerman Olaf Scholz menyerukan untuk mempertahankan integritas sistem politik.
Tahun ini udah lulus lagi, belum sempet main. Iya.
Tadi disebut oleh Mas Rianto soal.
The reality is that over the next 12 months, life
Kita kan misalnya punya pusat-pusat wisata ya, seperti di Bali dan lain sebagainya.
Tapi tenang, bahan dasarnya bukan rumput kok, melainkan menggunakan selada air.
Tapi saya akan mengajak Anda untuk nyobain yang ini dulu ya.
Di presto misalkan nggak ada alat prestonya.
Yang mungkin dulu sudah banyak yang melakukan.
Atau memang beberapa lab atau rumah sakit mungkin bergabung supaya tidak ada yang terbuang.
Waktu kita dikasih waktu semenit buat main sebagai pemain cadangan.
Kalau sepengetahuan saya memang Banten.
Dan kita sekarang tertibkan semuanya.
Sebelum sampai ke Istana Bogor itulah Pak JK telepon saya.
Tetapi harga pembelian pemerintah sesuai Permendag yang lama.
Selain KSP, Kementerian Koordinator Pembangunan Manusia dan Kebudayaan.
Dan nantinya pun kalaupun juga saat sudah ada keputusan presiden terkait dengan perpindahan tersebut.
Selain gue pengen pensiun ya, titik tolak gue buat mulai nemu titik cerah tuh 2017 itu.
Kasus intoleransi antar kelompok masyarakat itu kan mulai dari 2000.
Sholat tahiyatnya atau apa itu memang jadi masalah memang ya.
Sejumlah siswa mengaku belajar menggambel.
Bagus, sudah menepikan ya ini tidak apa namanya.
Capaian pajak untuk wilayah Jawa Timur satu tahun ini sebesar 100,85%.
Calon Presiden nomor urut 3 Ganjar Pranowo pun turut angkat suara.
Tapi juga ini ya, mungkin cara kita memulainya tanpa pemanasan.
Nah, kita harus menjadikan bangsa kita bangsa yang tegar.
Yaitu pasal 15 di Undang-Undang Nomor 39 tahun 2008 begitu ya.
Kalau tidak ada harapan yang dibayangkan.
dia bilang wah itu apa yang dikasi
Dan Bangladesh ini tentu dari segi.
Yang selama ini menjadi penentu kemenangan.

Karena kita ini berada di danau air payau yang berada di tengah lautan.
Kalau dulu enggak ada, lembu belum ada zaman kuno ini.
Berbeda dengan lumpia Semarang yang berisi rebung.
Jadi perlu membangun trotoar itu dia harus menerus.
Karena memang setiap komunitas kan punya nilai-nilai masing-masing.
Pokoknya Mas Cacing tuh pedes.
Masih jangan juga berarti politikus. Dunianya itu masih terkesan.
Kemudian juga untuk kesehatan jantung bisa.
Kedua, bahwa perhatian Pak Prabowo terhadap daerah-daerah yang selama ini mendukung beliau.
Lalu secara bersamaan kita lakukan tentunya tracing ya.
Tentu juga terlihat akan sangat baik di mata publik.
Semua kategori lari yang kita lakukan itu keren, hebat.
Dan kalau nanti selepas kedaluarsa kekuasaan itu.

Untuk mengetahuinya, marilah kita simak rangkuman yang akan disampaikan oleh Bapak Riki Kusumo berikut ini.
Pengendara kendaraan bermotor masih membandel.
terutama juga masker dan alat lain yang berkaitan dengan protokol kesehatan COVID, Ferdi.
Kita akan mengeksplorasi topik kompleks ini.
Itu cenderung males berolahraga, Pak.
Bali yang tak hanya berprestasi, tapi juga berkontribusi membangun.
Kewajiban ini berlaku mulai Rabu 14 Juli 2020.
Dan saya yakin pemerintah sampai hari ini tetap mendukung elektrifikasi.
Di jalur ini ada turunan dan kelokan.
Ini melibatkan kemampuan mendengarkan dan menghormati pendapat orang lain.
Di atas harga eceran tertinggi yang sudah ditetapkan. Bagaimana, Pak?
Apa? Kan kudu ngembalin DP. Tapi kalau tablig akbar bertiga, kalau khutbah Jumat sendiri.
Kemudian dari produknya itu pasti ada perbedaan.
Mohon maaf banyak banget.
Bagian dari proses pembinaan prestasi barangkali.
Nah, yang kedua, satu hal yang juga kemudian kita tidak bisa lepaskan dari konteks dinamika yang terjadi di kawasan Timur Tengah.
Dan mudah-mudahan ke depan dari pemerintah kita sudah ada beberapa.
Yang menghendaki sebetulnya gencatan senjata dulu itu pertama ya.
Oh, berarti lu sebelumnya yang di lengan ini apa jatuh berarti? Ini jatuh nih? Jatuh.
Jadi selagi masih dalam tujuan mimpi aku ikutin aja terus.
Dan disampaikan oleh Ricky Kusumo. Sukai, berbagi, komentar. Ikuti SBS program Bahasa Indonesia.
Ini harus diperhatikan kembali. Modal usaha, manajemen produksi, dan memilih kontrak kerja.
Bagaimana Pak Heru Budi.
Juga menurut aku harga yang segitu affordable banget buat di kantong pelajar kayak aku sih.
Untuk membuat kue egg roll seperti ini, selain panas.
Terima kasih dosen Hubungan Internasional dan pengamat Timur Tengah Universitas Indonesia, Agung Nurwijoyo, telah bergabung bersama kami malam hari ini.
Dipersepsikan sebagai partai yang tidak lolos PT. Nah,
Bahwa nantinya dengan adanya perubahan ini tidak akan berpengaruh terhadap pelayanan.
Ya saya juga sama tuh banyak bolosnya kok.
Mungkin sebagai informasi saja bagi masyarakat.
Jadi hadir pun dipersoalkan gitu.
Jawab, aku jawab dua-duanya aja ya.
Berdoa dan serahkan mimpimu kepadanya.
Ketua Ikatan Dokter Indonesia Jawa Timur Sutrisno mendorong percepatan dan pemerataan vaksinasi.
Bicara lebih dalam, bagaimana melakukan pendidikan masyarakat dan lain-lain.
Main ke Jurnas KU16 sekali, ke Jurnas KU18 sekali, cup antar sekolah sekali, baru ketahuan waktu sakitnya udah sampai lengan.
Antara harga eceran tertinggi HET dengan DPO dan dengan harga komoditas.
Wah, bisa sebanyak itu ya.
Baru operasi. Iya. Oke.
Dulu Ibu sempat termasuk gak boleh pakai kerudung dulu di DPRD gitu-gitu.
Dalam lingkungan yang aman dan mendukung.
Sebelumnya selama 15 tahun sebelumnya itu berarti trial error dong dapetin.
Salah satu ternyata rupanya kenapa perempuan menolak.
Saya juga nggak tahu tiba-tiba kok pada lari ke dalam gitu.
Tentang pamitnya Sandiaga Uno memberikan surat.
Referendum kepada Komisi Pemilihan Umum Australia.
Nah, kedua, emergency brake UB yang aktif ketika fungsi Automatic Train Protection atau ATP.
Ini sangat membantu daripada tadi lebih susah payah.
Ada undang-undang pelindungan data pribadi, udah cukup lah.
Karena ini kan kebakaran, tiba-tiba kejadian.
Saatnya sekarang kita mencicipi es campur.
Karena temennya kan sendiri kan udah ada yang di Ubaya tuh kan.
Anda ada tips nggak buat para pembeli properti saat ini?
Aku
Datang ke Masjid Jami Kalipasir.
Atau 2004 tsunami terjadi di Aceh.
Jadi sarapan itu juga harus lengkap.
Karena anak-anak memang mereka harusnya dilindungi.
Kerja keras lahir dan batin.
Kemudian peti jenazah diusung ke atas lembu. Hanya jenazah dan benda milik almarhum yang dimasukkan ke perut lembu, di antaranya pakaian dan perhiasan.
Kita bicara kelompok yang paling rentan, yang paling lemah itu yang.
Oh, berarti lu SMP juga masih di kabupaten ya, belum pindah ke ini. Oke.
Lada hitam, sampai lupa saking banyaknya.
Karena kalau kerupuk kurang asin, kurang enak.
Yang bisa kita kategorikan bahwa jangan sampai ketika semua masyarakat Indonesia mager.
Selesailah persoalan hidup kita kan.
Dan juga kuasa dari Menteri Pertanian, kemudian dari Menteri Perdagangan dan Menteri BUMN.
Apalagi karena kabel listrik misalkan.
Dan rencana itu disampaikan ke Komisi 2.
Jadi kita mikir, oh mungkin buah sesuatu yang bisa kita mainkan.
Arya Dita Utama, Indra Hadi, Jakarta.
Jadi produksi itu ada di Kementerian Pertanian.
Masih tetap di pojokan.
Bagus, Chan. Iya, setuju, setuju, setuju gue.
Karena adanya Gus Imin menjadi calon wakil presiden.
Dengan joint buying, dengan apa itu petani lokal, bisa saja kita akan mendapatkan harga yang lebih murah di Sumatera.
Pertanyaannya, surplusnya benar-benar surplus atau tidak?
Karena mungkin bisa juga karena sensornya.
Platform ini menggunakan algoritma untuk menyesuaikan konten.
Terkait dengan kondisi dari sejumlah lapas di Indonesia.
Tapi karena desain skydecknya hanya bisa menahan beban hingga batas tertentu,
Dan materinya masih lengkap gitu, maksudnya masih ada Cidebi kayak gitu kayak gitu. Oh.
Berinteraksi dengan anak-anak kita.
Apa yang harus dilakukan oleh para konsumen?
Terus terang kaget nggak ketika mendengar bahwa di antara ada 100 sekian negara di seluruh dunia.
Nah, sekarang dengan mengandalkan consumption dalam negeri.
Mungkin pas di Car Free Day.
Biasa tidak ada yang berpengaruh.
Membuat kita sama-sama harus melihat.
Kayaknya ada sesuatu aja.
Karena agak berbeda dengan fakta ya.
Karena keberadaan ornamen naga pada sisi bangunan.
Lembaga-lembaga pemantau punya data hasil.
Nah, ini mungkin harus ada edukasinya.
Cuma nanti kita akan bicara sebenarnya yang lebih spesifik.
Bagi negara tertentu itu.
Dan diberikan izin dengan fungsi yang tidak biasa dilakukan di KBRI yang lain.
Dari segi kesehatan jiwanya sudah terganggu.
Tapi rasanya kita perlu belajar.
Jadi nggak semuanya kita keluarin gitu loh.
Terutama untuk anak-anak ya, berupa masker dan juga pakaian bersih.
Percuma kita masuk mau bayaran yang gede gimana.
Atas vonis yang dijatuhkan kepada Imam Nahrawi.
Kalau begitu ya siapa pun yang menang ya sudah.
Meski begitu, Dede berhasil meyakinkan kedua orang tua bahwa surfing adalah jalan hidupnya.
Lalu kubah yang besar itu tentu Bapak.
Di tahun terakhir ini lu kan SMA.
Nah, jadi ini dibikin dari stainless steel.
Jadi kami merasa bahwa survei PAN hari ini.
Ada polisi jalanannya yang mengatur ini semua.
Ketika saat itu ya kan yang menjalani kan suami dan istri gitu ya.
Nggak cuman horor yang bikin takut, tapi di sini kita akan dibikin penasaran.
Intinya kami tidak menginginkan ini menjadi bahan komoditi ya.
Belakangi berbagai elemen masyarakat, termasuk Karang Taruna setempat, tergerak menghidupkan kembali budaya rantangan Lebaran.
Seperti di Kampung Muslim Desa Pengayaman Sukasada Buleleng yang secara turun-temurun melaksanakan tradisi ngejot.
Jadi polusi udara kalau ada banyak bisa numpuk.
KRL tersebut bakal menjalani proses uji dan sertifikasi oleh Kementerian Perhubungan.
Pak Amin adalah generasi ketiga yang meneruskan usaha.

Dan so far mau punya anak atau tidak, definisi kebahagiaan tiap orang kan beda-beda ya.
Yang kembali di atas 1.000 kasus sejak beberapa pekan terakhir.
Jadi teman-teman itu ngontak sekolah dan yang lain bagaimana bicara keselamatan di jalan raya dan yang lain-lain ya.
Ketersediaan pangan yang dapat dijangkau berbagai pihak.
Untuk membantu masyarakat Indonesia yang tidak.
Meski begitu, pemerintah belum akan menetapkan polusi udara sebagai kejadian luar biasa.
Dari data yang didapatkan bahwa dengan menggunakan vaksin dengan kombinasi ya.
Kemudian juga kondisi perekonomian Jerman sendiri.
Pagelaran kali ini juga akan mempertandingkan game lokal Indonesia Lokapala.
Maka tentu kita berharap tidak terjadi kasus rawat inap yang tinggi.
Yang nentuin siapa diri kalian itu bukan dari mana kalian berasal.
Atau pekerja kritikal tersebut sudah terdaftar dan sudah mengajukan meski belum mendapatkan STRP-nya secara fisik, tetap diperbolehkan untuk lewat.
Pertunjukan 1001 Fantastic Journey ini berlangsung dari 1 sampai 16 Mei mendatang.
Jumlah anggota kabinet yang terlibat korupsi dalam dua periode pemerintahan Presiden Joko Widodo bertambah.
Terus ya ngaji dan jangan minum minuman yang beralkohol.
Itu juga bisa memicu titik-titik tumbuh itu akan terjadi pengapuran.
Itu kan mau dipindahkan, dia bilang, saya sarannya saya nggak bisa, ini harus selesai dulu ke rumahmu, karena ini untuk ini. Kami
Ya, Pak Zul, kalau kita bicara mengenai stok beras, apakah benar stok beras di pasar induk masih cukup hanya sampai 5 hari saja, Pak?
Atau kalau nggak ngefans sama K-pop juga boleh ke sini?
Bahwa dia menganggap bahwa Ivar Jenner melakukan pelanggaran.
Nah, belum tentu rezim berikutnya juga akan mengadopsi lagi.
Karena itu harusnya hanya peringatan saja, kalaupun itu diberikan peringatan tidak sampai kartu.
Tetapi angka ini masih sangat jauh dibandingkan saat pandemi COVID.
Is used. It's just not clear why he has done this.
Tapi apa yang harus dipikirkan dan dipertimbangkan dengan masak-masak ketika memang you and your partners gitu ya decide untuk child free?
Karena aku basicnya dua itu. Aku adalah memang, aku brewer kopi, aku sekolah barista juga pernah.
Jadi penting banget untuk bisa benar-benar menjalankan strategi ke depan untuk mengatasi ini.
Mereka bicara bagaimana mitigasi iklim dan adaptasi. Indonesia berpartisipasi di sana.
Saya lupa kemenangan Pak SBY, Pak Budiono.
Revisi Undang-Undang Kementerian Negara yang diatur dalam Undang-Undang Nomor 31.
Ini juga akan mengungkit ya cakupan vaksinasi kepada lansia.
Iya, berarti lu kemarin ke Jurnas main udah ini masih kagok gak kemarin ke Jurnas?
Kemudian untuk tourism ya itu memang harus ada gitu.
Negara tidak bisa memenuhi semua kebutuhan sekolah.
Lumpia basah Gang Aut ini memang menjadi salah satu
Kelebihannya apa ya? Jadi kan aku nggak bisa gaya nih.
Selain itu, guncangan yang minim membuat saya tak goyang saat berjalan di dalam kereta.
About it, we will refund the money to the customer and.
Sejarah berdirinya Masjid Jami Kalipasir.
Tapi bagaimana si kota itu berupaya untuk memfasilitasi ruangnya para pejalan kaki.
Tapi saya kira tidak ada dikotomi itu untuk ketua tim pemenangan.
Dalam hal ini adalah zamannya Ki Abbas.
Terbongkarnya pabrik sampo dan minyak rambut palsu ini bermula dari penemuan ribuan sampo di sebuah warung di Kecamatan Mauk, Kabupaten Tangerang.
Ya kan, sedikit-sedikit aja.
Iya, sehat selalu penting ini. Ya.
Lu balik ke Semarang kapan? Udah dari kapan?
Saya tertarik untuk mencoba membuat serabi satu ini.
Misalnya radius sekian tidak boleh.
Hampir 2 bulan. Heeh, bener.
Penguatan sistem logistik pangan.
Iya, Chris International School ya kalau nggak salah.
Minimal 30 menit. Kalau 1 jam, 2 jam, 3 jam juga nggak apa-apa.
Denita Wawn adalah CEO dari organisasi itu.
Terus ada Wisnu, Wisnu juga beberapa bulan.
Kalau buat aku, peran media ini sangat penting sih dalam dunia basket ya.
Bagaimana semangatnya masyarakat.
Menurut gue nggak perform seperti yang gue pengen gitu.
Peretasan atau kebocoran data di Indonesia tuh.
Sampai jam 4 di kelas.
Sebagai simbol pelinggih atau tempat suci bagi warga Tenganan.
Udah tau lah selak bloknya.
Jadi kalau mamanya kadang-kadang ada posisi atau ada gerakan yang kemudian membuat akhirnya ada keluhan-keluhan pada lutut.
Oh, berarti dia musuh gue juga pas Spurs gue kalah.
Sangat terlihat sebagai tokoh.
Jadi gue masuk lewat jalur beasiswa itu, lewat basket, terus ya kebentuklah tim yang emang anak-anaknya doyan main basket kayak gitu.
Subsidi ini kan tidak hanya satu subsidi ini ya.
Berarti PKB belum tahu ya?
Berarti Nasdem kira-kira akan.
Terjangkau, bahkan tak jarang pemiliknya pun menghiasi bentornya dengan berbagai aksesoris.
Sebenarnya sih nggak ada perbedaan, cuman bedanya itu di ikan aja.
Nah, ini nanti untuk memilah yang full waktu.
Saya berpikir kenapa enggak Gita kita jadikan duta ya di dalam acara-acara yang akan kita selenggarakan nanti.
Biasanya gedung-gedung itu secara berkala.
Kalau dulu kan mungkin gak banyak yang bicara, walaupun tadi lagi-lagi bisa jadi sudah dipraktekkan.
Kalau tadi mengolah yang mentah ini ada sukun yang matang dibikin jus.
Namun sejak harga beras naik pada November Desember tahun lalu,
Apa yang kita saksikan ini bukanlah peristiwa biasa.
Kita dihadapkan pada pertanyaan-pertanyaan fundamental yang menentukan.
Dulu awal mulanya dari tahun berapa, Pak? Sampai sekarang bisa jadi seluas ini?
Tidak ada bukti bahwa iPhone 12 tidak memenuhi standar internasional.
Pengen punya shooting percentage-nya berapa?
Jadi untuk melakukan transformasi itu lambat.
Orang tua diharapkan nggak ngerokok dalam rumah.
Toko oleh-oleh pertama yang saya kunjungi adalah
Lalu apakah Gerindra sendiri merasa kehilangan?
Nah ini ngomong-ngomong, ini sebelum masuk karir basketnya menarik nih Chen, kalau ngomongin keluarganya Michelle nih Chen tadi. Benar.
Dalam 5 tahun pertama dana tersebut, tujuannya adalah.
Penyebabnya adalah ledakan tabung gas 3 kg.
Tidak berhasil memotong cara-cara kerja pragmatis.
Tidak seberkuasa itu, tiba-tiba dia bisa mengambil keluar dari situ gitu loh.
Durian ini tumbuh subur di Kecamatan Senduro, Lumajang.
Overwhelmingly better for the communities and the country that these.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Bisa menjadi alasan lain yang membuat orang Indonesia malas.
Uang palsu yang sudah diproduksi yakni sebanyak Rp202.850.000 dengan pecahan 50.000 dan
Menjadi hal yang menyenangkan selama liburan sekolah.
Kami telah mengidentifikasi 600 atlet diaspora Indonesia yang tersebar di 14 cabang olahraga.
Jadi sampai saat ini masih belum diketahui kapan.
Ada sisi sumbernya, produsen polusinya yang ada sumber energi, sumber transportasi, sumber pelabuhan dan lain.
Nggak asal ngejudge mereka gitu aja sih gitu.
Terkait perpisahan Anies hari ini saja, saya sendiri melihatnya.
Masing-masing ia jual secara online dan offline Rp25.000 per buah.
Yang saya maksud dengan pergeseran nilai tadi salah satunya adalah apa yang kalau kami di Gusdurian dan di lingkungan apa namanya masyarakat sipil kita menyebutnya sebagai eksklusivisme beragama gitu.
Dia tahu hak dan kewajibannya.
Keberadaan badan pangan menjadi sangat penting.
Sebagai penyandang autism spectrum disorder, pencapaian dari Natrio Catra Yoshosha bisa dibilang luar biasa.
Sudah menandatangani undang-undang tentang DKJ.
Inilah yang menjadi pelajaran dan mengajarkan mereka tentang hidup mereka harus seimbang dengan pencipta.
Lumpia basah khas Bogor memiliki isian yang lebih beragam.
Intinya gue ngeliat apa ya, kayak perjalanan gue tuh.
Kita di Al-Quran sendiri kan diajarkan, dan tentu di semua agama diajarkan bahwa
Nyaman di dalam kontainer.
Dr. Henry Baiquni, Profesor Barbara Hartley, dan juga Bapak Teddy Haryanto itu.
Nah, ini dari sisi aturan market conduct ini.
Konstituen PAN yang sebenarnya tuh lebih condong ke
Terbukti terima suap penerbitan izin budidaya ekspor benih lobster.
Berdemokrasi atau gagasan tentang demokrasi.
Tapi juga banyak anak muda yang ingin menjadi seperti Dita.
Pengentasan wilayah rentan rawan pangan.
Kalau waktu dulu kan kita maskernya.
Jadi itu adalah kebijakan yang harus dilakukan oleh pemerintah untuk mengatasi kelangkaan minyak goreng pada saat itu.
Yang ingin mencoba gelinding gravity cart ini.
Karena kita harus persiapan buat masa tua ya kan gitu.
Ya, ataukah kemarin juga ada sempat dari reksadana ya.
Bahwa apakah ini akan selesai dalam 2024 itu jadi persoalan.
Ya udah, karena oke, yaudah go.
Dan di posko ini nantinya oleh petugas, para pengemudi dan juga penumpang nantinya akan dilakukan tes usap antigen COVID-19 secara langsung.
Kalau kita lihat dari hulu ke hilir itu kan di situ mulai dari lahan.
Energi angin dan matahari. Australia telah menerapkan rencana pengurangan emisi gas rumah kaca.
Si bagian kulitnya dia lama-lama keras, keras, keras, kaku, udah susah diapain.
Harga eceran tertinggi yang sudah ditetapkan oleh pemerintah.
Tidak saja pemerintah pusat.
Agar kita benar-benar bisa tahu.
Risma mengaku telah berkoordinasi dengan sejumlah instansi penegak hukum seperti KPK, Kejagung, Kepolisian, BPK, dan BPN.
Apakah ini ada kaitannya dengan meningkatnya child trafficking juga?
Terus yang kita punya juga alami, nggak pakai pewarna, 100% natural.
Sepanjang bulan, sepanjang tahun.
Rasa es oyen dan es campur lebih manis dibandingkan es teler.
Aduh, belum gue siapin deh. Mungkin next episode ya.
Hijau sebagai simbol abadi Yesus.
Tapi ketika dibilangin jangan panik.
Selama 2 tahun berjalan, ia berhasil membiarkan kadal gurun asli Australia ini 8 kali.
Maka kesempatan kayak kami-kami petugas di daerah itu mengedukasi publik. Yang tidak setuju, yang masih ragu, suruh nanti aja mbak belakang.
Punya hak untuk mengangkat pandangannya. Punya hak untuk memilih. Ya.
Bagaimana cintanya beliau menjaga bangsa dan negara ini.
tragedi talang sari seribu sembilan ratus delapan puluh sembilan penjulukan aktivis seribu sembilan ratus sembilan puluh tujuh seribu sembilan ratus sembilan puluh delapan
Enggak, cuman jumper aja, kadang kumat nyeri.
Menu utamanya tentu sajian lebaran.
saya bangga dengan diriku kerja keras dan mencapai tujuan
Sejak Sri Ratu, almarhum Sri Ratu sudah tidak aktif lagi menunaikan tugas.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Ya jarang juga ya Cen ya kayaknya sekarang kalau yang ngasih cepet gitu ya.
Terima kasih Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Today.
Ya kurang, mau mengejar sampai batas mana?
Beliau terkesan dan memuji prestasi anak bangsa Indonesia ini di Korea Selatan.
Ini tidak cuma sekedar lucu, mengemaskan, tapi juga bisa berprestasi dan tentunya meningkatkan nilai jual dia juga dong.
Mudah-mudahan tidak lebih banyak.
Tapi dari orang yang dulu sangat dekat dengan Pak Jokowi.
Tertentu seperti daging.
Ketika mereka menyesuaikan diri dengan kehidupan Australia.
Waktu kesempatannya ada tuh, ternyata lu bisa nampilin, ntar pasti minute play tuh ngikut gitu.
Nah, lalu setelah pertemuan itu.
Tapi ya suka atau tidak suka, social movement, kritikan keras itu nggak bisa mengalahkan kesukaan rakyat terhadap Pak Jokowi.
Selepas 100 hari Pak Jokowi JK dulu.
Pertama kali berdiri itu adalah di Bangkok.
Tapi orang kita enggak, kita maunya fresh terus.
Sebelum dipasang di beduk, biar lebih mudah, setelah tadi dijemur selama 3 hari.
Ini secara fenomena mengkhawatirkan secara global ya, Bung Sofyan.
Teguran lisan, teguran tertulis, sampai teguran ketiga.
Untuk bagian kekerasan dalam rumah tangga, keluarga, dan kekerasan seksual.
Nah ini, jadi ada paham keberagamaan seperti ini berkembang nih gitu.
Nah, kemudian ini saya nangkepnya dari belakang.
Di antaranya produk yang sudah dirakit di Indonesia dengan tingkat kandungan dalam negeri mencapai 40.
Gitu kan, customer harus terus bayar, tapi ternyata pembangunannya berhenti.
Ini rasanya menjadi momentum kita.
Bahkan dapat berbuah sepanjang musim.
Mereka bisa membeli sesuatu yang mereka suka.
Lebih kurang ya Mas ya. Ya.
Mas tahu lah, mendung itu tanda-tanda mau hujan.
Sudah berjalan gitu ya sampai saat ini.
Sementara kalau yang bagus 14.
Menurutnya, Bogor dijuluki sebagai kota seribu angkot bermula saat diperkenalkannya angkutan perkotaan di medio 1970-an.
Nah, Piot ini adalah co-founder dari Nafas Indonesia.
Nah, ini yang pasti mempengaruhi juga dalam negeri gitu ya.
Berapa hari sampai 37, 38. Kayaknya sih kita bakal memasuki musim panas yang kurang lebih bisa sama.
Yang mungkin antar orang akan berbeda perlakuannya.
Dan diselesaikan dengan mekanisme yang ada di dalam masyarakat, apakah damai atau ada konflik sosial antara keluarga pelaku dengan keluarga pelapor.
Yang dapat masuk ke pembuluh darah hingga paru-paru.
Ada sebenarnya partisipasi publik juga di situ.
Yang tidak bisa diakses melalui Kabupaten Lumajang ini.
Ini proses penindakannya sendiri.
Ya itulah. Sampean terlalu ini sih.
Selamat beraktivitas, jangan lupa sarapan.
Iya, target kita secara umum untuk vaksinasi dosis pertama pada seluruh sasaran itu.
Jadi jangan sampai menjual yang bentuknya nggak bagus lah ya Bang ya.
Atau bersentuhan dengan material vulkanik tersebut terbakar.
Nah, itu kayak aku bisa nggak tahu kemotivasi aja gitu.
Bisa mendapatkan pasar gitu kan.
Lokasinya jika menggunakan mobil perjalanan dari kota Seoul.
Layaknya berperang, para lelaki memasuki arena.
Nah, kain geringsing juga punya cerita tersendiri.
Tidak mudah karena dari bangun.
Bisa diulangi lagi statementnya.
Jadi I was thinking like, gue ngapain aja selama ini gitu kan. Jadi termotivasi biar sukses juga kayak idolnya kita.
Penyekatan arus balik Lebaran ini akan perpanjang hingga awal Juni atau hingga pertengahan Juni.
Hampir tiap hari karena saya mix dengan public transportation.
Kemudian variannya menjadi berbeda-beda.
Dibanggakan gitu. Timnas yang.
Dan hari ini Wan, kita dapet tamu yang nggak kaleng-kaleng nih Wan. Karena
Yang varian Delta kemarin sebetulnya.
Statues, such colors. We have other habits in France.
Jalan Rasuna Said, kita bisa menemukan Pujasera.
Is to be able to let go of those old messages they received in childhood.
Kemudian di lembaga pendidikan yang melakukan kekerasan seksual itu adalah gurunya.
Oleh sebab itu, agar bisa menghindari munculnya
Agar memberikan tambahan korting dan seterusnya.
Ada beberapa penelitian ya Mbak Desi ya yang mengatakan bahwa stunting, pertumbuhan yang terhambat itu berhubungan dengan polusi udara.
Kita maunya kan sampai rumah kita tenang, and then healing di rumah bisa, seperti itu sih.
Kementerian Pemuda dan Olahraga, Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif.
Dia cerita nangis-nangis ke lu, Bo.
Itu mau dibunuhin orang-orang di PD Perjuangan itu.
Ini kan ada di tubuh perempuan.
Kenikmatan dari sate jando atau sate susu sapi ini tak terbantahkan.
Mostly ke kita memang anak K-pop sih 90% kita survei.
Sekalipun tentu saja harus kita kasih catatan bahwa.
Ujung-ujungnya mau bayar, mau dapat unit kan.
Di sanksi kartu merah yang diberikan kepada Ivar ya.
Tapi di kalangan masyarakat bawah, tim waktu itu.
Kalau tidak ada hari raya bisa dua.
Yang memang bisa berpikir realistis dan benar.
Ini cakupannya berapa luas?
Untuk kulit berukuran kecil bisa menggunakan ember.
Tapi kalau yang berkembang di masyarakat bukan kekerasan.
Kalau kita bisa melihat dari runutan data yang sudah ada.
Apakah ada perubahan-perubahan perizinan misalnya, Pak?
Kita berbicara mengenai bagaimana melindungi ya.
Termasuk juga nanti yang berkaitan dengan osteoporosis.
Di tahun 2022 rata-rata Jakartanya PM 2.5-nya 36, itu sekitar 140.
Kemensos mendapati 21 juta data ganda penerima bantuan sosial.
Dan memang ada wacana untuk mengimpor beras dari Kamboja.
Jadi biarpun PKB keluar.
Ya, di bulan Maret maupun badan di bulan April.
Kalau misalnya kita bisa lakukan satu kali pemeriksaan itu 90 tes, maka harga tersebut akan masuk begitu.
Pertama, goreng dulu ikan gabusnya yang sudah dibumbui.
Bahwa dulu menentukan sholat lima waktu ini menggunakan atau mengandalkan alam pada saat itu.
Kalau untuk level kota.
Dan kita sudah sampaikan bahwa tolong pemeriksaan ini dilakukan dengan harga kesepakatan dengan pemerintah.
Ibu yang merangkul, menjaga kita semua.
Production ada di Kementerian Pertanian.
Olahraga sebagai sebuah proses pembangunan.
Ini jadi masalah kita bersama ya.
Jangan pinjam di pinjol ilegal gitu loh.
Sebenarnya kalau secara teori 8.000 sampai 10.000.
Jangan lupa Anda juga dapat menyaksikan tayangan ini.
SMA bener-bener nggak bisa nikmatin, nggak bisa ngerasain apa euforianya DBL kayak gitu.
Seperti kali ini, saya mencoba steak ala Citayam yang punya konsep unik.
Karena ketua umum betul-betul itu tadi.
Jadi ini juga merupakan suatu terobosan yang sangat baik bagi pemerintah kepada masyarakat kita untuk mempercepat elektrifikasi tersebut ya.
Mengapresiasi, namun juga yang dapat.
untuk demokrasi liberal dan norma demokratis
Oh, ini baru masuk nih, Chen.
Mengapa luas masjid terus diperbesar?
Makanan Sunda juga terkenal dengan lalapan dan sambalnya.
Itu aku simpen. Nah, dari situ kayak mulai aku mulai apa ya, adalah di pikiranku gitu.
Ketika PPKM darurat itu terjadi peningkatan di bulan Juli kalau nggak salah ya, PPKM darurat.
Orangnya kan.
Balasan yang paling tidak diinginkan di seluruh dunia adalah aksi terorisme.
Yang penting adalah bahwa apa yang sudah menjadi kebijakan.
Pokoknya intinya kalau masih junior, masih apa, kadang kan kayak kita, anjir gue gak pernah dimainin, gue gak ini.
Nggak punya anak tuh ada dua. Satu memang ada dalam dirinya.
Terus waktu itu aku counternya adalah, loh kenapa aku dilarang?
Dalam dunia kesehatan juga terdapat upaya pengembangan teknologi.
Dia lebih masuk lagi. Kalau dia lebih masuk lagi ke dalam, berarti tambah susah dikeluarkan. Karena waktu orang
Dan kami melaksanakan norma-norma yang masih efektif berlaku dalam undang-undang pemilu.
Tapi gue gak pernah denger lagi tuh temen lu si Valencia kan.
Untuk kenapa kita mengenalkan street soccer?
Juhi atau cumi-cumi besar dan ubur-ubur yang sudah dikeringkan direbus sampai lembut.
Sementara gue masih harus disuruh mengabdi gitu misalnya.
Nah, mungkin edukasi ya bagi masyarakat kita.
Karena ini pemecah rekor, harga beras tembus di angka 13.000 dalam sejarah, belum pernah terjadi.
Sehingga pergerakan yang kemudian menjadi titik tumpu pertama itu tadi menjadi sangat penting.
Adapun revisi Undang-Undang Kementerian Negara masuk dalam prolegnas jangka menengah.
Kita berikan anak-anak kesempatan 2 menit.
Tiba-tiba pulang dalam kondisi tengah hamil 5 bulan.
Tapi dia selalu loncat dan loncat ke kayu.
Jadi aku ikut audisi, setiap audisi yang ada pokoknya kalau waktunya memungkinkan aku ikutin.
Dahulu, tempat itu menjadi tempat bersandar banyak kapal pinisi.
Salah satu penyebab malasnya orang Indonesia berjalan kaki.
Melanjutkan pendidikannya seperti anak-anak yang lain.
Punya orang tua yang toksik misalnya.
Jadi murni ada kecelakaan.
Yang kasus yang udah dipulihkan oleh OJK gitu, Pak.
Dengan perpisahan Anies hari ini, perkiraan kami bahwa keriuhan di media sosial akan sedikit berkurang.
Apa yang bisa Anda lihat dengan kondisi ini, Pak?
Meskipun punya dua wajah yang berbeda.
Tidak berarti orang yang sudah divaksin, Anda boleh bebas-bebas saja.
Surfing bisa memberikan faktor ekonomi yang bisa memberikan semua daerah pesisir yang selama ini dianggap daerah tertinggal.
Dan hari ini kita hormati proses judicial review di Mahkamah Konstitusi.
Kita bisa pilih salah satu atau minta campur kayak saya.
Sejak 26 Desember tak ada kenaikan yang signifikan.
Sebulan itu 28 titik.
You will get the option to search image with Google.
Dari pemeriksaan sementara, sampo palsu itu rupanya sudah beredar di wilayah Banten, Palembang, hingga Lampung selama 3 tahun terakhir.
Buka di start FIBA juga.
Tapi klarifikasi dulu nih Pak, itu sebenarnya.
Kemarin malam Sabtu saya terima.
Ini sebenarnya bermuara, sebenarnya bukan persoalan anak atau tidak, tapi.
Dan mudah kita bersihkan ini, Carmel.
Rah itu darah, mempersembahkan darah kepada Pertiwi.
Adalah murni gaya arsitektur Nusantara.
Kami masyarakat Tenganan adalah masyarakat pemeluk Hindu Indra.
Zebra cross, pelican crossing ya, yang memang diatur oleh pemerintah di dalam Undang-Undang Nomor 22 Tahun 2009 tentang lalu lintas angkutan jalan gitu ya.
Hampir satu bulan menunggu dengan stok yang menipis.
Karena memang nggak ada yang di istilah dipercepat.
Kita mampu atau tidak mampu, bukan masalah itu. Secara holistik masyarakat dengan para teknokratnya itu.
Nah itu kan Kak Arief kan berarti dapet, kan kalau extend kan lebih beda ya, lebih wing lah ya.
Karena barang ekspor mereka masuk ke sana.
Apalagi Kak Arif kan saingannya Uncle Ru ya.
Untuk kita menghadapi masalah-masalah yang bersifat First Nation tersebut. Demikian, Bu.
Ada kondisi-kondisi yang tidak memungkinkan.
Raut muka bahagia pun tampak jelas terlukis di wajah Ibu Catur, siswa Sekolah Dasar Negeri Growong, Kabupaten Magelang setelah menerima bantuan gawai dan perbaikan jaringan internet.
Kalau misalnya ini kan aku sama anak-anak Jakarta.
Waktu sebelumnya itu kan ada di Sumatera atau di mana ya?
Penumpang harus memiliki kondisi fisik yang baik, cekatan, dan dinilai kuat untuk membuka pintu maupun jendela darurat.
Nah, kenapa kita akhirnya pilih Semen Expose?
Nah, jadi sebenarnya ya ada yang nawarin.
Ternyata malah justru ini karena memang kerjanya kuat.
Tapi lu gak pernah ngelawan orang tua ya.
Bahkan, beberapa orang yang melewatkan waktu sarapan.
Pengalaman apa yang paling mengesankan?
Polusi dan segala macam juga berkurang.
Tapi kan kondisinya sekarang apalagi masa PPKM darurat ya, kayak sekarang gini.
Mungkin usulan dari teman-teman asosiasi petani itu segini gitu ya.
Rumah yang menghadap ke barat, tempat sucinya di barat.
Ya, rasanya itu kayaknya ada sensasi yang kita bikin ketagihan dari bumbunya.
Mereka hanya ada spanduk, ada nomor telepon, dan kita tidak tahu di mana laboratoriumnya gitu.
Kita akan lihat untuk berikutnya kasus korupsi yang menjerat dari lingkungan kementerian.
Kalau belum kepengen baca Quran, menghafal Quran, minimal lihat.
Ya, yaitu di Aruk dan di Entikong.
Pilihan. Konsumen akan mendapatkan menu makanan pagi, siang, sore, dan dua snack box. Pemilik bisnis.
Penasaran banget. Tapi sebelumnya udah pernah nyobain belum sih? Belum. Nah,
Sperma yang memiliki bobot sekitar 36 ton tersebut terus bergerak ke arah pantai. Saat berada di kaki dermaga kayu, paus sperma yang memiliki panjang sekitar 10 meter ini malah tidak dapat bergerak maupun mundur. Petugas dari TNI AL dan Satpol Air yang mendatangi lokasi.
Iya sih, maksudnya kan gue takutnya internasional tuh agak ribet atau.
Pas lahir di Cirebon, lain lagi.
Meski ada berbagai pilihan cungkring di Surya Kencana, cungkring Pak Jumat memiliki ciri khasnya sendiri.
Pertanyaannya adalah bagaimana media memaknai pesta perpisahan Anies.
Inilah yang saya kira berapa hari ini selalu kisruh dalam tanda kutip misalnya.
Nah, itulah tadi rangkuman tentang dana perumahan masa depan Australia.
Sukses, ini sebuah inisiatif yang menurut saya perlu kita dukung semua.
Pas peluit panjang yang beneran, Pak.
Artinya baik itu pertunjukan virtual ataupun juga hal hal yang sifatnya menjadi.
Program kendaraan listrik, pengawasan industri, dan penghijauan perkantoran.
Jadi waktu itu sebenarnya aku kayak masih nggak terima juga sih, iya, masa iya aku mau nunda kuliah setahun dulu.
Tadi nih. Iya, gue nyari. Lah saya lihat Pak Marji juga buka jaket.
Nggak usah khawatir, Anda tidak akan diserang misalnya.
Pemerintah artinya sudah siap menghadapi.
Nah, tapi ada juga mungkin hal-hal pribadi yang mungkin dia merasa ya buat dia pilihannya akan menjadi lebih nyaman kalau misalnya tidak punya anak.
Tapi di Korea hal ini sangat biasa dilakukan para fans K-pop atau K-star.
Saya tahu lah kurang lebih saya mau ke arah arah pilihnya ke mana, tapi Ya.
Beberapa lewat Zoom juga bener, lewat Zoom sih. Lebih seringnya lewat Zoom sih.
Kanker itu apa penyebabnya.
Atau yang akrab disapa Bang Joni.
Ya. Nah, ke depan dari OJK, Pak,
Kok orang kafir, padahal di balik.
Dan sesuatu yang tentu saja harus kita lakukan ya, paling tidak dari segi penegakan hukumnya dan juga.
Di 2021 itu di angka 32%.
Nah, ini juga mengurangi pendapatan kita, apalagi dengan misalnya kita mendapatkan harga yang mahal.
Sampo palsu kemasannya tidak rapi, sedangkan sampo asli terlihat lebih rapat.
Dalam gereja Katolik, merah dan hijau adalah bagian dari warna liturgi.
Jangan tertawa saat di atas, jangan bersedih saat di bawah.
Yang dilakukan oleh pelaku usaha.
Kuning kecoklatan. Bumbu dihaluskan lalu dioseng dan ditambahkan air. Setelah mendidih, masukkan asam.
Dari awal Muhammadiyah itu
Kita beralih ke informasi lain, Montana menjadi negara bagian pertama di Amerika Serikat yang resmi melarang warganya menggunakan aplikasi TikTok.
Nah, terus di tahun depannya baru deh itu ada Srikandi Cup season 1, nah itu aku main.
Bahkan menjadi magnet wisatawan lintas agama.
Ini kalau ngomong-ngomongin tentang Kak Arif sendiri kan ini ya, kita lihat Prawira kayaknya tim pertama yang latihan semenjak pandemi ya Kak ya, kalau nggak salah ya Kak ya?
Kita ini kan karena Secret Number ini debut di masa pandemi.
Dalam situasi bencana kebakaran tadi pagi gitu loh.
Kami mengecam langkah-langkah Israel ini dan
Kemudian kalau dalam APBN itu dianggarkan 25 triliun.
Ya kalau gue sih bukan fans LeBron ya, jadi gue selalu melihat sisi negatifnya.
Pendengar, dana perumahan Australia masa depan.
Karena masih sedikit sekali yang muda masuk parlemen. Iya, betul.
Tempat pengelukatan di Pulau Bali juga banyak diburu oleh wisatawan dari berbagai negara.
Ya, jadi nggak usah terlalu panik.
Karena itu kemarin kan diliput termasuk CNN ada di situ.
Contohnya anjing saya pernah menjadi anjing nomor 1 di Indonesia.
Kalau di UPH gimana tuh? Sama di Sahabat?
Tinggal di sana selama setahun.
Memang kalau dalam konteks Indonesia yang.
Dilanjutkan Mustafa Kamal Pasa, Bupati Mojokerto.
Robi Sofwan Amin, Daniel Yuwantoro, Cilacap, Jawa Tengah.
Namun program-program yang disesuaikan dengan budaya ini juga tersedia.
Saat ini, Dika paling banyak hanya bisa menjual 750 kg beras saja.
Dan tentu DPR tetap harus patuh gitu.
Padahal kuliah cuma beda berapa kilo aja.
Karena waktu SMA kelas 1 itu Michelle udah masuk ke timnas senior waktu itu kan.
Juru kampanye iklim dan energi Greenpeace, Bondan Andrianu menyebut.
Supaya ini justru tidak bisa diakses.
Nah, yang lucu lagi itu kan setelah kita.
Dikenal sebagai Desa Bali Aga atau Bali Mula.
Karen udah ketuaan, Vincent.
Yang bandel yang tidak akan menyelesaikan proyek mereka dengan baik, Mas?
Karena kan aku udah satu klub sama dia. Benar.
Jadi yang dibutuhkan hari ini sebenarnya adalah makanan, Pak.
Bukan berarti yang belum full maraton itu nggak keren.
Bagaimana Piot melihat ini tren dari kualitas udara khususnya di tempat-tempat yang memang diukur oleh sensor? Kalau
Jadi bentuk kelainan lesi otak itu bisa bentuknya seperti adanya perdarahan.
Nah, itu yang menurut saya.
Tapi kayaknya di sana udah rame juga ya, Sen ya? Udah pada keluar juga ya?
Saya nggak berani membenarkan, nggak berani menyalahkan nih.
Produktivitas tadi dari 5,2 supaya menjadi 6 atau 7 ton itu seperti apa?
Maka diharapkan kolaborasi antara Starlink dengan penyelenggara lain di Indonesia.
Setting gitu tuh.
Untuk menunjukkan apa yang harus menjadi tanggung jawab saya.
Dari Bali. Rizal adalah orang Indonesia pertama yang keliling dunia dibiayai sponsor untuk berkompetisi.
Sehingga bisa benar-benar menggerakkan kembali industri kreatif, industri musik dan perekonomian Indonesia secara nasional.
Ada ACL, PCL, itu yang nyambung dulu, yang di samping itu.
Selain sushi, ada pula pilihan ramen, dimsum, hingga rice bowl dengan harga yang juga terjangkau.
Soalnya saya alhamdulillah pernah punya pengalaman juga.
Jadi ada beberapa air purifiernya yang ada angkanya.
Kepemimpinan Anies, Mas Suryanto dan Mas Adi.
Nah, dia. Wah, itu coba. Mungkin pemain timnas kemarin itu belum lahir.
Dan ini secara data, secara statistik ada perubahan perilaku ini atau mereka dari awalnya memang sudah kecenderungannya pedofil?
Alat tradisional khas Banyumas.
Oke, kalau di luar dari alasan itu.
Melalui siaran persnya yang diterima cnnindonesia.com, BMKG memberikan peringatan hujan makin lebat hingga awal Desember.
Ketegasan pemerintah dibutuhkan dalam penataan kawasan padat penduduk.
Itu sekitar 1833 lah.
Kemudian apa namanya Justin Hubner.
Baik, terima kasih Ibu Lia Gardenia Partakusuma, Sekjen Persi, dan juga Pak Abdul Qadir, Dirjen Pelayanan Kesehatan Kementerian Kesehatan Republik Indonesia.
DMO yang nantinya menjadi hak ekspor.
Itu harus aman dulu baru kita mudah sekali memintingnya.
Dia bisa terbawa dan bisa mengakibatkan kerusakan apa pun.
Dan memang kita perlu melihat bahwa aksi Iran ini masih kita bisa lihat sebagai bentuk serangan balasan.
Lima terlalu banyak taktik ya? Pusing ya?
Yang dibawa kenapa pemain Jakarta sih.
Iya, dari awalnya kita startnya ngapalnya bareng. Cuman kan yang namanya kemampuan walaupun kembar beda-beda teh.
Ya mohon maaf lah, makan aja mungkin.
Setelah tur dunia, suami dari Suci Permata Dewi ini kembali ke Cimaja.
Memang menggunakan IP lokal. Jadi informasi-informasi bahwa Starlink menggunakan IP luar.
Gurihnya, pedasnya terutama berasal dari bumbu merah yang ada di ikan ini.
Selembar kulit yang didapat dari seekor sapi dewasa memiliki berat sekitar 40 kg.
Effects, like fatigue, breathlessness, and cognitive dysfunction.
DMO itu mengalami terus penurunan, jadi mulai penurunan sampai dengan bulan ini.
Sangat ditakuti, laut itu serem, kata orang-orang.
Kita mengutamakan itu vaksin produksi dalam negeri untuk vaksin program.
Kenapa dibilang sate jando?
Kremasi ini berlangsung lebih dari 2 jam.
Kali ini, jenazah anak Agung Niang Agung, istri Cokorda Gede Agung Sukawati,
Ngusulin nama tuh. Ada nggak tuh, Mas?
Enggak, di tengah. Ada Koko, ada Dede juga.
Cara yang tadi itu, karena bukannya malah jadi bersih telinganya, malah bisa berakibat fatal.
Dari beragam makanan, pilihan saya jatuh ke mangut kepala manyung.
Kita mempelajari itu, kita mempraktekkan itu, ya nantinya itu akan kita praktekkan saat kita dinas. Seperti itu.
Apa tahun ketiga aku, kok aku DBL ngeluarin pertandingan yaitu yang Look 3x.
Baik itu di negara Chile maupun negara negara lain.
Dan itu dicatat di dalam sejarah kita.
Hebat apa pun sampai punya teknologi.
Karena ada urusan basket lah pokoknya.
Apa yang terjadi saat ini menjadi catatan hitam.
Jadi kayak mengurangi waktu me time gitu maksudnya.
Gue bukannya egois atau gimana, tapi
Tapi juga orang di sekitar, terutama anak-anak kan.
Bagi Sandi mungkin sepertinya tetangga sebelah itu rumputnya agak lebih hijau.
Ya, kita optimisme kita tinggi.
Ada paradok barangkali ada yang menyebut gitu.
Bahwa masyarakatnya jangan di.
Tahun 2013 gua mulai pro sampai 2016 tuh.
Tadi mereka sudah kembali yang sebelumnya awalnya dia itu dirawat di Rumah Sakit Brimob Kelapa II.
Tetapi sebetulnya sebagian dari mereka yang berdebat itulah justru mereka yang
Karena itu harus secara berkala dilatih menghadapi kondisi.
Tapi kalau yang seperti ini nih langsung mau direbus misalkan, itu bisa nggak bisa?
Kayak, terus habis itu tes kalau nggak salah.
Desa wisata ini memiliki perkebunan pengelolaan coklat dari hulu sampai hilir.
Kang Saan, meskipun sudah dibantah ya oleh Kang Idam tadi, oleh KPU bahwa tidak ada permintaan dari partai politik begitu ya.
Begitu ya, Pak Abdullah.
Dan Insight with Desi Anwar masih akan kembali sesaat lagi dengan narasumber berikutnya.
Dan SPT tahun ini juga berguna bukan hanya untuk melaporkan harta kekayaan pribadi saja.
P2TP2A siap menerima anak tersebut.
Karena oh teman saya sudah, oh nenek saya sudah, oh sahabat saya sudah.
Nah, ini yang nampaknya belum diantisipasi pasar ya.
Kan lagi kuliah takut putus di jalan gitu.
Tapi protes ini mengingatkan kepada AFC bahwa AFC harus menyiapkan wasit wasit terbaik di sebuah event yang benar-benar krusial.
Fasilitas-fasilitas pelayanan kesehatan ya segeralah.
Dan ini terus kita lakukan agar pemerintah paling tidak misalnya mensubsidi. Satu.
Si Nathan suka bolak-balik ke China.
Sajian masakan untuk warga yang melakukan isolasi mandiri. Salah satunya Deska Mukhtar, memilih untuk
Akhir masa batas waktu pelaporan pajak di kantor Direktorat Jenderal Pajak Jawa Timur 1 terpantau sepi.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Untuk menahan supaya tidak terjadi pelemahan nilai tukar.
Kalau IPH barat ada, timur ada, tapi yang rame basketnya bagus.
Dengan ikan cakalang. Biasa ikan cakalang atau juga ikan tuna kadang-kadang. Jadi dimasak seperti
Kalian harus kembali ke klub.
Lapangan Puputan Renon Denpasar menjadi salah satu lokasi umat Islam di Kota
panggung rumah besar yang lebih banyak
Kalau harganya masih agak tinggi dan lain sebagainya.
Gue ngerasa kayak gue nggak begitu banyak perform.
Itu kira-kira yang terjadi saat ini di hampir seluruh pedagang yang dialami pedagang di seluruh Indonesia.
Ya kalau boleh sih kami mengajukan apakah harusnya ada perbedaan ya.
Papa mama lu lagi ya yang berperan di situ kan.
PKB kan juga nggak punya sejarah.
Seperti Cina, Korea, Jepang gitu.
Iran juga tegas sebenarnya, walaupun syaratnya adalah asal jangan diserang balik oleh Israel.
Lebaran kita khasnya seperti gulai kambing dan ini ayam apa tambahan.
Banyak orang nggak tahu. Tugas kita menginfokan.
Enggak kayaknya. Bukan orang Bali juga, orang Bandung kok. Apa lahirnya di Bandung tapi tinggal lama di Bali.
Jadi lebih aku seneng banget kalau misalnya ngomong maksudnya kayak pemain-pemain, maksudnya pemain daerah gitu ya.
Mengatakan kami menggunakan SDI.
Tapi sekuat apa imannya, sekuat apa helmnya.
Kemudian Kominfo juga mengawasi untuk keamanan data dan juga penggunanya.
You still might go on to get long COVID. Now, we still
Masjid Jami Kalipasir yang pada mulanya merupakan sebuah bangunan sederhana.
Alhamdulillah untuk ya seminggu ke belakang kemarin juga sudah mulai ada ya orderan-orderan ini.
Logatnya masih kelihatan Bali, tapi kalau Michelle kayaknya udah Jakarta banget nih kayaknya nih.
Enggak ke bench, ke depan bench kan, pinggir.
Area bahan atau material vulkanik dari wilayah atas ini bisa saja turun lagi atau mengalir lagi ke daerah yang sebenarnya.
Artinya masyarakat bisa memilih untuk mendapatkan perlindungan lebih.
Nah, ini yang kemudian membuat belakangan ini menjadi sesuatu yang ramai dibicarakan.
Penuh berisi dengan material abu vulkanik ini bukan merupakan jalur vulkanis yang sudah disediakan sebenarnya.
Waktu itu Pak Tito Karnavian.
Karena kita sering di kantor, kita jarang expose dengan matahari.
Fasilitas dan mungkin ada perbaikan.
Termasuk kelompok yang memang dikatakan oleh WHO sebagai kelompok yang sebaiknya diberikan atau dianjurkan pemberian vaksinasi setiap 6 bulan atau 12 bulan tergantung pada kondisi kesehatan.
Mulai dari memeriksa korban saat tengah hamil,
Nah, itu yang memang harus dikonsulkan terlebih dahulu sehingga.
Bumn 2 itu lapangan debuan semua, sebelah lapangan parkir lagi.
Dan itu pelajaran yang kita dapat hari ini.
Kalau jadi kegagalan itu mungkin hasil yang paling buruk, jadi saya masih pegang harapan untuk masa depan juga.
Kita punya persiapan untuk on farm.
Yang stabil dan yang berkelanjutan.
Karena kan kalau dilihat narasi besarnya adalah.
Hasil fermentasi selanjutnya berubah berwarna hijau dan akan dijemur kembali.
Kemudian juga ada kebakaran lapas di Sinabang Aceh pada
Yang penting kalau gaya Japandi itu satu ya, kedepankan nuansa naturalnya.
Cut loss di bawah.
Oleh karenanya, negara harus hadir untuk melindungi masa depan anak tersebut.
Tapi namanya resiko sakit selalu ada ya gitu.
Apply sendiri atau ada yang nawarin UPH tuh?
Undang-Undang 7 2017 ini kan sudah berubah menjadi Undang-Undang 7 nomor
Ini menjadi sebuah PR tersendiri.
bukan seperti oh what do you want ambassador
Terima kasih Pak Ganjar udah memberi internet sampai Desa Growong, kerjanya suami sama saya mulai lancar.
Tapi sayangnya ada tabrakan dengan isu-isu lain. Dan mungkin satu hal lagi.
Kita sudah muter ke kurang lebih sekitar 50-an warung.
Kalau yang tadi disebutkan itu di Sumatera Utara.
Lu latihan sama ke pantai kayaknya satu hari bisa berapa kali tuh ya?
Dan karena aturan ini bukan Alkitab yang tidak bisa diubah-ubah.
Nah, sementara hak asuh itu juga harus selain dari akhlaknya yang baik.
Ya, rekam jejaknya panjang.
Lewat pembayaran klaim COVID sebenarnya.
Pak Prabowo itu kan berusaha jadi presiden bukan sekali.
Jadi she's very persistent as well.
Terima kasih telah bergabung bersama kami.
Insecurity itu kan nggak hanya agama.
Jadi seperti Jakarta, itu trotoarnya itu sudah mulai diintegrasikan dengan MRT, Transjakarta, LRT.
Bicara jalan kaki tidak bisa hanya sembarang jalan kaki saja.
Ntar dulu, Pak. Apa tuh? Juara nih, Pak, di SEA Games.
Jadi masyarakat itu betul-betul harus sadar ya bahwa.
Ini PM 2,5-nya itu tadi di dalam Ini. ruangan aja udah.
Nah, pertanyaan saya sebenarnya cukup singkat saja, yaitu apakah ibu-ibu dan bapak-bapak itu sudah siap untuk memberikan suara?
Utamanya lapas-lapas yang sudah tua.
Tidak usah pernyataan-pernyataan panjang, tapi kenyataannya yang bercerita dengan panjang.
Benar, game keempat ya.
Tim Liputan CNN Indonesia, Tangerang, Banten.
Kirain buka jaket biar nggak dicirin wasit.
Kedua pihak kelompok Ya dan Tidak telah meningkatkan kampanye mereka.
Apakah ada peristiwa hampir serupa?
Atau gimana kalau ceritanya, Kak? Kenapa?
Kembali lagi di podcast Si Paling Sport CNN Indonesia.
Ataupun korban yang dilaporkan hilang.
Nah, itu nanti akan ada tambahan 576 ribu ton.
Nah, Mayunan itu sendiri mengenalkan kepada masyarakat kami, terutama gadis-gadis.
Ini adalah olahan dari telur tongkol. Oke. Ya ampun, belum makan aja udah. Ini bismillahirrahmanirrahim.
Walaupun memang dalam hitungan itu akan berbeda sekali.
Beduk ini juga nanti akan menyemarakkan Idul Fitri pada saat takbir malam Idul Fitri.
Pengen membesarkan partai yang kecil menjadi besar.
Sebab badan kereta dibuat dari bahan aluminium, bukan stainless steel.
Lebih dari 2,3 juta lagi.
Mana ya, daerah Cikini kalau nggak salah, gue inget.
Tanpa grooming yang baik, nggak bakal juga kita mempunyai anjing yang baik.
Tahun 2008 tentang Kementerian Negara.
Menyesuaikan permintaan pembeli, orang tua Yanti pun mengganti isian es teler hanya dengan nangka, alpukat, dan kelapa muda saja.
Masyarakat mulai banyak yang
Baik Pak Abdullah, kami ingin mengkonfirmasi kembali.
Bukan, ini harga floor price.
Tinggal jawab setuju atau nggak setuju, kasih alasan.
Di luar ruang ketika pandemi itu berlangsung.
Keunikan lainnya juga terlihat pada bagian dalam.
Jangan selalu digeneralisir.
Itu kita tinggal atur ETA-nya aja.
Betul sekali. Jadi, tapi well itu accident sih.
Dari yang paling ujung sini.
Membangun ulang seperti semula.
Tujuan kita adalah ingin mengembangkan industri lah.
Lalu suatu saat ditumpuk, tumpuk, tumpuk.
Dan untuk mengetahui informasinya seperti apa pelaksanaan penyekatan arus balik di ruas tol Jakarta Cikampek,
Menyerahkan itu kepada harga mekanisme pasar.
Dan jenis pelanggaran apa tuh yang paling dominan gitu?
Kalau cabur lain nih mohon maaf nih kan gampang nih dapat nih.
Minuman melepas dahaga ini? Es oyen itu ada nangkanya, es campur, semuanya dicampurin. Kalau es teler? Apa sih yang hijau? Cincau ya?
Sebab angka pertumbuhan kriminalitas dengan kebutuhan anggaran dan lapas.
Invasi sepeda motor ke trotoar dan juga mobil yang sering sekali parkir justru di trotoar.
Ya, menganggap bahwa keputusan kita untuk mendukung Pak Prabowo.
To avoid getting infected with SARS-CoV-2.
Tentu ada hal negatif.
Rumah kontainer bisa bertahan hingga 50 tahun lebih.
Agar yang meninggal tidak kehilangan arah.
Jadi grooming itu merayu anak-anak ya di internet.
Karena kalau semakin lama, maka tentunya kan ini kan tadi kalau dia terlalu cepat ini akan ada overstretching pada lututnya.
Jadi semua gedung besar ada yang namanya outdoor supply air rate.
Termasuk celetukan Presiden Joko Widodo tentang uban berikut.
Agar supaya ada fairness.
Apakah dengan sistem moda bisnis seperti ini bisa membantu para pengusaha warteg untuk bisa survive?
Mencoba beralih ke transportasi umum ya, Mbak Desi ya.
Menjelang akhir tahun biasanya musim dingin gitu ya.
Itu saya pengen banget.
Biasanya consumer melakukan apa?
Itu untuk menggantikan terigu supaya Indonesia itu khususnya nggak ngimpor.
Itu kita merasa lebih comfortable, jujur.
Jadi menurut saya tenaga honorer harus menyiapkan diri untuk tes.
Tim Liputan CNN Indonesia, Solo, Jawa Tengah.
Baru lahir udah dikasih tantangan.
Atau mobil listrik bagi yang mampu.
Ada filosofi tersendiri nggak sih, Pak?
Berpuasa yakni perayaan Lebaran. Di hari Lebaran ini menjadi momen yang tepat untuk saling memaafkan.
Seimbang dengan sesamanya dan seimbang dengan alam semesta.
Tahun ini milih kuliah.
Serta tentunya penguatan protokol kesehatan.
Karena apa? Ya kita lihat cewek sama cowok aja tuh masih sangat timpang gitu loh.
Sekarang membuka peluang akumulasi kembali karena terjadi koreksi ya.
Aku pribadi lebih suka yang gimana, yang tough game gitu lah pokoknya. Oh, oke.
Bahkan sampai sekarang juga masih ada bagian bagian di kota yang tidak ada trotoar.
Kita juga tidak terkonfirmasi.
Contohnya seperti kalau kita ribut terus di jalan.
Dan bagaimana kondisi udara saat ini?
Ya, karena kan tidak ada perubahan elemen data.
Nah, dari revisi inilah akan nanti pembahasan berlanjut antara.
Karena Bulog hanya punya stok sekitar 220 ribu ton hari ini.
Bagaimana dengan logistiknya, Mas Adi?
Nah, langkah selanjutnya adalah merebus jengkol selama beberapa jam. Ya biasa ketukar sama rendang.
Dengan food station yang harusnya ada, berapa Pak proporsi yang sangat idealnya, Pak?
Selain dipilih oleh KBRI menyambut presiden, rombongan presiden saat datang ke Korea Selatan.
Waktu. Tapi Cisung juga waktu itu lagi cedera kan. Oh iya dia.
Ada yang unik dengan waffle yang disajikan di sebuah kafe yang berada di Jalan Cimandiri, Kota Bandung ini.
Kini, Pemkot Bogor secara perlahan mulai menghancurkan angkot-angkot.
Ratusan rumah di permukiman warga Jalan Masjid Al-Makmur, Pejaten Timur, Pasar Minggu, Jakarta Selatan masih terendam banjir hingga Kamis siang.
Didandani, pakaiannya diganti, kemudian petinya.
Yang mulia Hakim Mahkamah Konstitusi.
Kelompok Syiah itu mengalami kesulitan.
Apa pun ya situasi ekonomi.
Baik, kita tunggu nanti hasilnya seperti apa soal tanggal pendaftaran capres dan juga cawapres.
Tapi ini tidak tumpang tindih, Pak Arief. Ini kan sudah satu tahun ya di sini.
Untuk membuat nomenklatur baru atau kementerian yang mengurus soal makan siang gratis.
Nah, tapi gini, soal judging yang paling menarik, Amerika Serikat, negara yang udah super power, super maju.
Ya, budaya, dan kalau topik penelitian saya dulu dan masih sedikit-sedikit itu teater, seni pertunjukan. Seni pertunjukan. Indonesia. Ya. Wah.
Dan menjadi simbol upacara di Bukit Kangin selesai dilakukan.
Biasanya ada 10 helai daun dalam satu ikat.
Targetnya bagaimana Bu untuk vaksinasi?
Jangan langsung diurut tiba-tiba bisa bengkak ya.
Atau kemunduran yang sulit untuk diluruskan di tahun-tahun ke depan.
Luar besar. Perlu ada edukasi.
Nah, Piot, tadi kita sudah mengukur kualitas udara di luar luar biasa buruknya.
Sekarang kita bergeser ke lapak sebelah.
Ini kemudian menjadi sangat kuat di eranya Gus Yaqut ya.
Mestinya lebih meningkat ke arah sana.
Artinya kita memulai kembali kehidupan ini dan kita melihat semua proses yang.
Setiap hari, ia bersama rekan-rekannya bersiap di sejumlah jalanan di Kota Bandung untuk mengambil momen pergerakan para pesepeda yang melintas.
Pada saat 100.000 per hari akan berubah.
Partai politik yang kita tahu bersama, partai yang cukup membesarkan Sandi sampai saat ini gitu ya.
Namun Dr. Smallwood mengatakan.
Atau kurang tepat menurut Profesor? Yang.
Bukan penghargaan itu, targetnya adalah.
Nah, untuk tempat-tempat yang tidak ada central air system, kita benar-benar harus pakai air purifier, penyaring udara.
Baik, tapi adakah angka ideal yang
Saya nggak suka disuntik soalnya.
Padahal kan kita waktu itu achieve ini.
Kemudian sextortion, sextortion ini ada pemerasan seksual.
Kerajaan Banten yang sempat singgah.
Selanjutnya, mereka akan mengajak penonton ikut menari di atas panggung.
Jadi seperti saya berada di traffic island di luar halte dengan background ini nih.
Terus akhirnya muncullah cerita-cerita gitu.
Saat ini sudah 97, artinya dari dia diumumkan tanggal 26 November.
Biasanya kita tarik durinya biar ngemakan si kulit.
Tapi bakal nih ekspansi gak ke Jakarta, ke Bandung gitu gak?
Atau di hotel yang menyediakan anak-anak untuk tujuan prostitusi.
Puasanya jadi batal atau enggak?
Soalnya gue pernah wawancara si Nikita Josephine.
Nah, dia langsung harus buru-buru di resting lah istilahnya.
Di pesantren itu pada saat ngapal-ngapalan Quran tuh ya kan.
Polusi hyperlokal itu artinya kalau kita di gedung Transmedia dan di rumah sebelah ada yang bakar sampah.
Apa sih yang kamu bisa perjuangkan untuk saya?

Lebih besar dari target 44,5 triliun rupiah.
Berarti kakak tuh kan baru debut di cls kan 2013 tuh.
Dan simple majority itu di atas 50%.
Jangan telat atau tidak melakukan pelaporan pajak.
Dibanderol mulai dari Rp25.000 saja untuk satu porsi steak berukuran 70 gram.
Itu pasti kan Pak Prabowo nanti lihat dari media.
Dan tidak terlalu manis sebenarnya.
Ini persiapan yang sangat luar biasa.
Yang satu lagi yang Mbak sampaikan tadi adalah yang dari India.
Atau mengulang pola yang sama kayak orang tuanya gitu.
Langsung mengawinkannya dengan becak, baik dimodifikasi dengan yang baru atau langsung.
Wabi sabi itu stylenya Jepang yang ke arah keindahan dan estetik.
Au.
Jadi memang kalau kita perhatikan masih berbentuk tulisan ya, kami sampai saat ini masih mencari bentuk video ataupun juga statement langsung dari Pak John.
Nah itu respon orang tua pas lu emang decide pengen ikut PON, jadi kan lu setahun tuh nunggu, itu gimana tuh respon orang tua tuh?
Tapi satu hal yang paling penting.
Maupun dengan para stakeholder yang ada di Kota Surabaya.
Dan menurut kami sih itu yang paling penting.
Selain dapat mengganggu keselamatan penerbangan, kondisi ini bisa membahayakan nyawa penumpang.
Kita sekarang di Jakarta Selatan.
Iya, ada satu orang gede banget lah pokoknya. Cuma kan.
Terakhir data 2018 risetnya menunjukkan orang-orang yang memilih hidup seperti ini saja masih banyak yang kena stigma. Itu udah Amerika yang segitu majunya. Itu iya.
Oh, kita belum menunjukkan suram.
Atau masih belum bankable.
Tapi kalau ingat dulu pernah saya nyatakan ke media bahwa.
Dari komunitas, keluarga, dan budaya setempat. Sekarang,
Kita akan lihat untuk menteri berikutnya atau ex-menteri, yaitu Johnny Gerard Plate.
Itu biasanya dipengaruhi oleh banyak faktor.
Pagi Adi, jika melihat suasana yang sekarang memang cukup baik ya kondisinya.
Ia tidak mendukung dana baru tersebut.
Pelaku industri yang tidak melaksanakan kewajiban itu.
Kalau latihan di antara tanda saya.
Itu memang sejak awal orientasi seksual mereka adalah pada anak-anak.
Menurut perkiraan dari Badan Meteorologi Korea.
Membekas berarti ada yang enak, ada yang nggak enak gitu.
Ya, Mas Bagus, tapi kalau kita bicara mengenai salah satu kasusnya Meikarta ya.
Hantaman dari dalam, dari luar pun, dari mana pun saja.
Tapi kalau tidak tercermat membaca peluang itu ya saya kira akan kerugian besar terjadi pada Sandi.
Itu harus dipikirkan produknya complicated ini.
Oke, kalau misalnya saya lihat gitu ya, yang saya tahu kan.
Jadi kayak misalnya saya nikah aja nggak pakai resepsi gitu.
Tapi abis itu papa mama maunya balik ke Bali, makanya aku balik Bali lagi, SMA di sini lagi gitu.
Atau dia kakinya sudah bengkok.
Kita mau jual berapa dengan kondisi masyarakat pendapatannya yang belum pulih dan banyak yang kena PHK.
Atau dari pembakaran sampah Bantar Gebang, atau berdasarkan industri atau apa nih?
Sampai hari ini ya, sampai hari ini kan kita harus mengikuti terus perkembangan tentang penyelidikan dari karakteristiknya.
Ketika keluar dari Gerindra, masuk partai politik yang tidak terlampau.
Nah, tapi dalam perkembangannya ya.
Berarti ternyata emang kecil, kecil, kecil tapi masih ada ya, Mbak?
Mereka yang pemula yang melakukan perekaman dan mendapatkan KTP itu juga akan didahulukan.
Jadi 1993 John Obrodi namanya, itu sangat prihatin bersama istrinya yang sering traveling di banyak negara.
Zaman berubah, tetapi pesantren ini masih menjaga tradisi karuhunnya.
Terus dari Australia dia main surfing.
Tapi untuk diterima kansnya di partai yang tadi sudah disebutkan tadi, hijau, P3 itu seperti apa, Mas Adi?
Eh Kak, by the way, si mesnya CLS tuh dulu yang di belakang gor itu bukan sih?
Ya, kita kembali akan membahas mengenai kebakaran terjadi di Lapas.
Tapi kita perlu ingat bahwa masyarakat yang sudah lebih dari 6 bulan yang lalu mendapatkan dosis lengkap.
Dan juga punya nama tersendiri, yakni Yayasan Darul Makobir.
Sebuah usaha semangat membara, langkahkan kaki.
Makanan kita sehari-hari lah sebelum kita beraktivitas. Sekali lagi.
Di mana survei PAN yang alhamdulillah meningkat secara signifikan.
Makanya pada berhenti dan pada berpikir ulang lah untuk planning ke depannya.
Itu umumnya gejala yang timbul adalah reaksi lokal ya.
Kuncinya asli dari kunci kontainer.
Nggak ada banyak berubah sih sebenarnya.
Sekarang ada virus yang lebih menular.
Menjelang sore, jenazah dinaikkan ke bade.
Saya waktu itu diminta hadir dalam sebuah international conference 2001 di Yokohama.
Tapi saat ini walaupun terjadi peningkatan kasus,
Nah, Bapak itu memiliki koleksi yang orisinil.
That's how our community would process things. We would.
Mudah-mudahan dengan semaksimal mungkin benar.
Kalau untuk WNI sendiri belum ada update dari pihak KBRI apakah ada berapa banyak WNI yang terdampak, itu belum ada.
Harian Kompas tahun lalu bulan Oktober ketika melakukan pengukuran indeks kepuasan kinerja pemerintah.
Karena si anak atau korban punya hak untuk menuntut itu.
Hingga Senin pukul 10 waktu Indonesia Barat, dalam sistem rekapitulasi atau Sirekap KPU,
Porda, pas Porda. Belanya Badung, bukan?
Terutama pada kelompok yang sangat beresiko ya atau sangat rentan.
Kalau kita bicara pangan itu nomor satu adalah neraca pangan.
Karena validasinya kan misalnya harusnya Kemendagri misalnya melakukan validasi.
Yang kelihatan ini kan sepak bola.
Selain soal insentif bagi mobil listrik, saat ini pemerintah telah memberikan keringanan pembelian kendaraan sepeda motor listrik.
Jadi dari situasi itulah lalu dia membentuk sebuah organisasi.
Seluruh gedung-gedung di seluruh Emirat. Saya nulis surat. Nah, mau menampilkan di sana, apa bisa dibantu. Langsung dia perintahkan.
Contoh kayak yang pas 1,3 miliar kemarin itu.
Dengan sesuai kapasitas dan kemampuannya masing-masing.
Picture. You can do a
Jika biasanya turnamen golf diikuti oleh para peserta profesional ataupun amatir,
Bahwa ia berupaya untuk menjelaskan kepada masyarakat Australia.
Orang daerah itu juga kekurang beras.
Mengenai laporan dari WHO tentang long COVID.
Tapi Piotr sendiri melihat ini kita kan di gedung Transmedia ya.
Itu aku nggak ngerasa ada.
Terus ada tawaran juga dari beberapa klub.
Jadi definisi partisipasi itu.
Dan membuat suasana hati membaik.
Mas Koko, asisten pelatihnya juga nge-push pemain junior-juniornya buat apa ya, gimana caranya.
Kajian teknis kapan waktu terbaik pendaftaran peserta pemilu dilakukan.
Terakhir Mas, apakah ini tidak merugikan pasangan lain?
Wahana simulator Pacific Rim, Formula Kart, dan roller coaster.
Kalau dari pelaksanaannya sih bagus, Mbak ya.
Yang terakhir adalah keterampilan berdemokrasi.
Dan memang ini juga bukan saja keharusan sekarang, merupakan gaya hidup juga.
Itu tadi kayak terbentur dengan keluarga gitu.
Yang dilakukan keluarga besar Puri Agung Ubud ini nih misalnya.
Kemudian diposting di medsos dan lain-lain.
Pengkhianatan yang dahsyat seperti ini.
Karena tujuannya emang buat semuanya dapat minute play yang kayak gitu, ngebangun buat yang sebelumnya belum pernah main.
PKPU-nya apakah harus segera direvisi pasca putusan MK kemarin?
Makanya banyak kan apa namanya, bahkan ada biku yang salah satu program immersionnya itu tinggal di pesantren selama beberapa lama misalnya.
Artinya daerah-daerah yang belum mencapai target dosis pertama 70% ataupun dosis pertama lansia 60%.
Jadi dia bisa buat dibawa misalnya sama tentara kita.
Baik, kita masih ada beberapa segmen lagi, Bung Sofyan.
Kemudian ada biaya sewa lahan, itu didetailkan satu persatu.
Nah, anginnya bisa juga bawa polusi dari tempat lain ke daerah kita.
Memang faktanya seperti itu.
Karena program ini sangat mahal, lama, dan butuh kesabaran, butuh dukungan orang tua juga.
Untuk beberapa properti yang sedang mangkrak saat.
Pesta rakyat ini terasa semakin meriah karena adanya sejumlah acara hiburan, mulai dari bazar UMKM, tari Betawi, adu pantun, hingga lomba menganyam ketupat antar warga.
Jadi ya kami sebagai asosiasi atau sebagai apa namanya organisasi ya fokus ke sana.
Kekhasan tersendiri. Kombinasi teksturnya didapat dari teri crispy-nya, pengganti kerupuk.
Kerjasama dengan baik dengan PLN.
Sakitnya sebelumnya itu mungkin kaget ya Mbak ya, karena dipisah dari induknya.
Jadi sekarang AQI-nya 155, PM 2.5-nya 64.
Diarak seperti disampaikan.
Jadi kalau tahu diri dari zaman dulu kan orang susah kan juga banyak.
Maka nanti testimoni-testimoni dari pelaksanaan vaksin sebelumnya ini kita harapkan juga muncul.
Tingkat partisipasi yang tadi harus dicapai.
Dia adalah co-founder dari Nafas Indonesia.
Sebelumnya, turnamen golf kerap digelar di lapangan Poltak Sesko Au.
Nah, nama perempuan itu kita masih penasaran, Ran ya.
Selain menggunakan pulpen dan kertas, ada juga ilustrator yang menggunakan aplikasi lewat gawai.
Kita semua berharap bahwa dengan booster ini bisa membuat masyarakat Indonesia juga lebih kebal gitu terhadap virus ini dan juga.
Biarkan karya di Jakarta, saja yang menjawabnya.
Wow, nah yang itu usia berapa nih? Kalau Melody usia berapa nih kok?
Memasuki bulan ketiga pelatihan secara praktik, ia masih membutuhkan adaptasi dalam pengoperasian kereta cepat ini.
Kondisi itu memang kenyataan terjadi bahwa memang sulit untuk mendapatkan beras itu.
Roti Mandarin menjadi incaran pengunjung.
Kalau di sekolah kemudian dari jam
Nah, secara keseluruhan bisa diakses.
Atau inklusi kepada produk sektor jasa keuangan.
Di mana ya nggak rata, lalu ada retakan sedikit.
Oke, terima kasih sudah hadir di Good Morning pada pagi hari ini.
Nah, ini nanti yang ini sebetulnya yang paling renyah ini di sini nih.
Sehingga kemudian Rizky Ridho menjaga kedalaman.
Selama ini terbuktinya seperti itu.
Biasanya kalau pemerintah itu melihat kalau ada multi sport baru dilihat, baru sponsor.
Itu baru sisi spendingnya.
Ada tindakan yang dilakukan secara kolektif.
Looking at a separate cohort of people who are on a low income, and possibly working, and can afford to pay that little bit more. So in terms of what we
Dan ikuti ketentuan peraturan perundangan yang berlaku.
Konon, kain geringsing adalah warisan.
Dan angka ini lebih tinggi dibandingkan negara-negara Eropa lainnya.
Jadi pertanyaan saya, kenapa sih kemudian First Nation people perlu mendapatkan satu posisi khusus di dalam
Dan tidak ada intervensi yang masif dan sistematis untuk mengeluarkan mereka dari sini.
Tapi ini penyebaran agama Islam di sini.
Tapi jangan tergiur jika ada yang menawarkan kerupuk kulit dengan harga miring.
Mau yang konvensional, yang biasa semua sudah ditanggung pemerintah.
Udah di blok kan, Pak, apa bis kan, Pak?
Gue kan nggak terlalu tahu juga ya basket di Surabaya tuh gimana.
Memiliki rencana pengurangan emisi jangka panjang dan memahami apa yang ingin dicapai oleh Australia dapat memberdayakan semua orang, mulai dari individu hingga rumah tangga.
Soalnya kalau nggak salah anak-anak CLS kan lebih duluan dibubarin dari Thailand itu ya kayak kalau nggak salah.
Oh iya benar, benar. Anda benar, Anda benar.
Jadi ketika ada Gusdurian-Gusdurian yang ideologis.
Mak, alhamdulillah sehat terus ya.
Diskusi mencari solusi terbaik end to end.
Terus di samping itu mereka juga bisa basket gitu.
Kemudian untuk jangka panjang polusi.
Melakukan olahraga itu seperti apa, Pak?
Saat erupsi Gunung Kelud. Dulu pernah terdampak tapi nggak begitu parah. Jadi ingat-ingat itu, jadi.
Merek vaksin yang dibagikan harus dari distributor resmi dan telah mendapatkan izin dari Badan Pengawas Obat dan Makanan.
Jadi mohon pemerintah juga bisa adil untuk melakukan pengecekan kepada rumah sakit rumah sakit.
Tentunya kita lebih memprioritaskan pada kelompok-kelompok yang paling rentan atau paling beresiko.
GMO itu di luar negeri juga tentunya sudah dengan.
Bisa menginspirasi bagi kita semuanya.
Bahwa perundingan yang terhenti berisiko terjadinya pemilu pembubaran ganda yang lebih awal.
Ada yang sewa lahannya itu 8 sampai 12 juta di Kerawang.
Nah, bicara dengan ekonomi umat nih Pak.
Menjaga. Yang sini dibiarkan ya.
Akan menjadi coffee gel ini yang siap diminum.
Tetapi menggunakan vehicle yang lain.

Jadi kita kayak diserbu dengan berbagai macam.
Telah tertahan di Senat selama berbulan-bulan.
Sama apa LIGR Australia ya itu hubungannya.
Atau yang disingkat HAFF.
Dan sebenarnya itu apa pentingnya market conduct ini?
Serta Dubes Gadi Sulistianto, Duta Besar Republik Indonesia untuk Korea Selatan.
Kerupuk kemudian dijemur selama 1 atau 2 hari bergantung cuaca.
Anda juga dapat memberikan suara di kedutaan besar, konsulat dan Komisi Tinggi Australia.
Ketua Majelis Syuro gitu. Jadi Anda mau mengatakan
Laporan dari penelitian ya, dan kita secara umum pasien-pasien kami ya di ortopedi itu banyak yang sebenarnya dia usia muda sebenarnya.
Perdana penyelenggaraan konser yang akan diberikan oleh APMI, ada kira-kira bocoran nggak?
Oke, Mas Lukman, ini benar-benar beda dari yang lain.
PSBB PSBB yang gimana banget itu yang jadi masih bisa keluar.
Eits, tapi jangan salah, kursi dan aneka perabot ini tidak dibuat di Kota Depok.
Artinya dari empat partai yang sekarang itu pengusung 01 dan 03.
Main cuma kayak futsal, cuma yang beda peraturan penaltinya aja.
Saya mendingan disuruh ngambil bambu lagi dah.
Ini yang melakukan waktu itu.
Dan apakah nanti vaksin yang halalnya juga tersedia.
Isi es teler hanya terdiri dari tiga macam buah segar. Sementara es oyen dan es campur isiannya.
Enggak lah, Mas. Enggak lah. Tapi.
Termasuk juga mungkin masalah pertimbangan kesehatan itu tadi juga ya.
Yang akan ditumpangi ataupun sekadar bersantai menikmati langit dan juga pemandangan jalanan pusat kota Jakarta.
Yang Japanese itu agak padat desainnya.
Dan kalau kita lihat Ketua Umum Golkar Pak Erlangga juga hubungannya baik-baik aja ya.
Cenderung slightly turun gitu ya.
Kalau mungkin beberapa waktu yang lalu Kementerian Kesehatan kan.
Ia berharap hambatan tersebut dapat diatasi.
Nah, gimana sih Kota Bogor bisa mendapat julukan Kota Seribu Angkot?
Kemarin, terus Piala Dunia Basket.
Perorangan. Sementara itu untuk pertanggal 30 Maret saja tercatat sudah ada 10,3 wajib pajak yang sudah melaporkan.
Yang ideal jam 6 sampai jam 8.
Tapi alhamdulillah kita diganti sama dia gitu.
Itu ada satu momentum yang cukup bagus ketika ada salah satu teman saya.
Nah, sehingga kalau dibilang apakah berpengaruh, apakah nggak berpengaruh, bagi kita nggak berpengaruh.
Sudah kita mulai kerjasama dengan rumah sakit, dengan telemedicine aplikasi juga.
Tapi kalau pada saat sedang dia baru ada cedera, langsung dibawa, mohon maaf, ke tukang urut.
Aku bikin sesuatu yang aku tahu. Itu makanya I do it with my heart.
Bisa berdampak terhadap ke janin.
Ya, mereka paham nggak untuk melakukan itu semua gitu loh.
Para peserta aksi 17 tahun Kamisan kompak menggunakan pakaian dan aksesoris serba hitam. Kita akan pasti terus berbahagia.
Sepasang ayam jantan mulai disabung.
Tapi emang jalannya Tuhan kali, emang kerja keras tuh pasti bawa hasil yang bener gitu.
Kita kan tahu waktu itu ada Partai Umat misalnya di bawah Amin Rais. Ya.
Ketua Indonesia Cyber Security Forum, Adi Suteja mengatakan,
Jadi semua yang bertanggung jawab terhadap vaksinasi ini, wabil khusus pemerintah, harus proaktif.
Karena kan partai punya data hasil gitu ya.
Dampak dari atmosfer, dari meteorologi, dari geografi juga.
Indonesia resmi memiliki total 37 provinsi.
Di Kementerian Hukum dan HAM itu nggak ada di BPSDM itu.
Kalau saya bagian tim supporting, terutama di bagian ini.

Putusan DKPP itu akan berkaitan dengan
Dengan kemudian pindahnya, hengkangnya Partai Demokrat.
Waktu itu kenaikan pasarnya relatif lebih kecil ya daripada periode sebelumnya.
Kini, keempat pilar dari batang kelapa tersebut.
Dari pertengahan November, awal Desember itu naiknya melejit, pesat lah.
Tapi juga tidak besar gitu loh. Tetap tidak besar.
Seperti yang kami sampaikan sebelumnya, ada beberapa hal yang perlu dicermati terkait kondisi cuaca.
Sebelumnya kami menyampaikan duka cita mendalam atas musibah yang terjadi kepada para siswa SMK Lingga Kencana, Pak Mawardi.
Jika pada Lebaran tahun 2022 jumlah pendatang di ibu kota mencapai 27.000 orang, tahun ini diprediksi mencapai 36.
Dan tidak ada di pengolahan untuk menjadi barang yang dikemas atau.
Apakah ini lebih besar dan lebih kecil?
Bahwa bayar pajak itu ribet, lapor pajak itu ribet.
Kalau CLS mah gak jauh-jauh berarti Ubaya lu. Atau enggak?
Oke, mungkin sebenarnya waktu sudah habis, tapi saya ingin bertanya ini karena sudah satu tahun dan kira-kira satu tahun ke depan.
Gamesnya namanya setuju nggak setuju.
Tapi jalan damainya seperti apa? Itu kan jadi pertanyaan.
Kita cari challenge baru sebenarnya apa yang masih kurang.
Saat memasuki area wisata, pengunjung langsung disuguhi suasana negeri tirai bambu.
Tujuannya agar potongan tetap putih.
Buah sukun juga bisa dibuat menjadi tepung dan nantinya diolah menjadi beragam olahan.

Cukup cepet juga sih ya menurut gue buat anak basket.
Suka nggak suka kita harus siapkan cold storage yang besar ya untuk simpan dan kebutuhan berapa banyak.
Itu 2 sampai 3 rapornya dari 10.
Supaya jadi 6, supaya bisa jadi 7, itu harus apa?
Atau setidaknya menambah daftar nama di level tertinggi Liga Surfing Dunia.
Posisinya dia di lantai gitu ya Mas ya, kepalanya di lantai.
Salah satu sarana transportasi wisata ikonik Bandung untuk berkeliling kota Bandung.
Yang salah dapat berdampak signifikan pada narasi.
Bahwa anaknya nanti akan mewarisi penyakit keturunan.
Gen-gen yang diturunkan itu, di mana itu disebutkan salah satu bagian kromosom.
Sehingga begitu neraca pangan ini selesai.
Kalau kita lihat secara umum.
Dan kalau memang iya, apa yang membuatnya dalam 3 tahun ini justru meningkat?
Juga nggak tahu kenapa tiba-tiba bisa menangis ataupun teriak gitu.
Kita lanjut, potong jengkol sesuai ukuran yang diinginkan.
Ada di anggaran olahraga prestasi.
Atau ada sofa dan kalau mau mesen-mesen tinggal pakai.
Sementara itu kejadian kejadian berat lainnya seperti gangguan daripada jantung.
Ya kalau misalnya emang lu gak suka ya minimal dipanggil dulu lah.
Di situ banyak petani, pengrajin, ya, kandang sapi atau kandang kerbau.
Gak apa-apa, seru, seru, seru ya.
Maka bisa dimaklumi kalau misalnya perpisahan Anies hari ini dia bilang bahwa saya tidak mau berpanjang-panjang.
Baru ketahuan waktu dibuka.
Ada juga loh lukisan karya anak-anak dari para insan Transjakarta.
Padahal saya nggak undang loh itu CNN datang kan gitu.
Tapi kalau kita melihat dalam kasus Palestina Israel,
Ini adalah satu dari sedikit masakan manis khas Dobo.
Nah, sementara kantong-kantong suara partai lain itu belum dihitung.
Sebenarnya disuruhnya juga bawanya itu adalah makanan yang Lebaran. Khas
Karena kita sebagai orang Bali pastinya bangga ya karena ada tradisi budaya, apalagi di sini tuh Baliaga banget, asli Bali banget.
Ocha negatif. Mau siapa pun yang denger ini nanti.
Dengan senjata yang cukup ampuh.
Mereka mengaku takut dan membuat jantung berdebar.
Udah ngapain lanjut ngapal Quran.
Kelompok teis itu ya ramai sekali di Twitter, di X gitu ya, di Instagram, di Facebook ya banyak.
Tidak ada proses pemeriksaan secara rutin.
Gorengnya lebih ini ya, lebih matang, bukan ini, bukan gosong tapi lebih matang.
Pendapatan rata-rata akan menerima potongan pajak sebesar 800 dolar berdasarkan rencana baru itu.
Kemudian juga Jordan, waktu itu di bawah Jordan ya.
Jadi di sini kita bisa mencari pemain bintang yang tidak mempunyai wadah dan biaya untuk bermain.
Tapi tidak serta-merta merubah kebijakan itu sendiri.
Yang bisa mengakomodir kondisi di mana.
Bagi wisatawan, upacara ini merupakan festival yang memerlukan dana besar.
Ternyata di situ satu-satunya dubes yang nggak aktif.
Apakah bisa sembuh kalau misalnya ada osteoartritis ini?
Dengar gitu ya podcastnya.
Dan mohon bisa secara kualitas itu bisa diperhatikan.
Yang kemudian dihambat ya, dihambat oleh kelompok Muslim begitu.
Yang seterusnya kita mengurangi porsi.
Mereka bilang gini, kita mau jagain supaya tempat ini tetap beragamanya itu secara inklusif gitu.
Counseling, termasuk orang tua.
Ini hal-hal yang masyarakat mesti tahu.
Iya. Soalnya kan lu di SD kan di Soverdi kan, Soverdi kan basketnya oke juga tuh.
Kalau sudah berkekuatan hukum final.
Websitenya juga aku lihat-lihat belum ada kan kayaknya.
Ini kan kalau menggunakan jalan raya ini kan banyak sekali penggunanya.
Bahkan yang melahirkan pun juga ada resiko sakit.
Belum teratasi gitu ya. Apalagi.
Terpublish sih Mas kemarin kan, jadi ada.
Ketika memakai survei ini, itu dipakai argumentasi kuat untuk meminta anggaran ke DPRD-nya.
Di antaranya menghindari radikal bebas seperti merokok, mengurangi paparan langsung sinar UV,
Ini emang apa dari cerita lu di podcast kan lu banyak banget katanya lu anak nakal.
Rampung direndam air panas, lekas masukkan kulit sapi ke drum berisi air dingin dan diamkan selama 30 menit.
Sudah di secara online sudah pernah jual lumayan banyak.
Kali ini saya akan mengajak Anda melihat lebih dekat salah satu tradisi di desa tersebut.
Telah meloloskan rencana undang-undang dana perumahan masa depan Australia.
Peak season, mau Lebaran dan lain sebagainya.
Konsep tentang pernikahan itu sendiri gitu ya. Artinya ketika seorang menikah kan dia tentu punya pilihan dalam bentuk pernikahan ini mau seperti apa.
Yang ketiga yang disampaikan oleh Bang Dasko adalah anatomi dan kerja kerja politik kader yang terdistribusi secara kuat.
Beragam kuliner Nusantara dijajakan di sini.
Terutama pelayanan di rumah sakit yang membutuhkan waktu.
Tapi lu latihan Flying Wheel di mana sih? Di Makassar bolak balik lu?
Kita kan nyari yang kita wawancara juga pasti yang istilahnya gampang kita cari akses.
Nah, mengapa demikian? Untuk itu marilah kita simak rangkuman Bapak Riki Kusumo berikut ini.
Kalau lihat dari PDIP juga kritikan yang disampaikan pada Rabu kemarin.
Kalau 5 lawan 5 kayaknya agak susah deh.
Bulan pagi saya nganter istri disuntik ya, terus kemudian siang apa namanya kami cek lagi, terus kemudian sore tadi mendapatkan laporan.
Ini anu rusak anu bawa ke sini. Pak, ini baru 2 hari ini kukerjakan selesai ini. Ini boleh selesai.
Maka di tahun 2021 kemarin sekitar 1.227,89 triliun rupiah secara nasional.
Kak, thank you banyak Kak. Everybody been waiting on that baby, man. Kita foto dulu Kak. Sama-sama. I mean, it like ever since baby on baby drop.
Setelah undang-undang itu disahkan.
Karena mereka telah kehilangan suplai gas yang menjadi andalan mereka.
Membuat orang berpikir ulang.
Ini bisa menjadi salah satu cara untuk menikmati air kelapa berbentuk puding berwadah buah kelapa asli.
Kita selama upacara sih sekitar 9 harian. 9.
Karena dapat digunakan sebagai tempat menyimpan daging kurban dan ramah lingkungan.
Tetapi kami punya keyakinan jika ini dilakukan secara serius.
Sementara target pengunjung selama pameran berlangsung sebanyak 6.000 orang.
Saya tidak mau komentar ya soal ini menguntungkan atau merugikan siapa pun. Ya.
Baik bagi produk kendaraan yang dijual maupun masyarakat yang berhak melakukan pembeliannya.
79 juta ton per tahun.
Namun, setelah berbagai upaya penyelamatan.
Bapak Abdul Qadir dan juga Sekjen Perhimpunan Rumah Sakit Indonesia.
Jadi kayak ada tekanannya.
Atau biayanya tidak terlalu mahal.
Itu bagaimana negara mengintervensi urusan pribadi.
Negatif LeBron berarti nih.
Yang kedua, bekerjalah dengan penuh integritas. Ya.
Hadirnya bentor tidak hanya menambah jumlah jenis pekerjaan rakyat yakni penarik bentor, tetapi
Jadi jangan sampai ada yang ditutup-tutupi.
Katakanlah pada saat mulai dipakai sampai sekarang.
Jadi dari Dinas Pendidikan.
Jadi diskriminatif gitu ketika jatuh ke aturan-aturan resmi ya, formalisasi gitu.
Tidak dijaga dengan baik oleh konsumennya.
Jadi nggak terlalu kelihatan sebenarnya.
Tapi efek terhadap bisnis properti itu.
Ada yang 2-3 juta seperti di Sumbawa.
Ada kesulitan-kesulitan tertentu yang
Artinya ketika misalnya pertama mungkin kita kembali ke desakan publik.
Gang Merpati Larangan, Kota Tangerang, Banten mulai menggeliat.
Mempersiapkan bibit, BBT, bahan baku tebu.
Jadi mereka memiliki orientasi seks pada anak-anak.
Iya. Sehingga kita rumuskan namanya HAP, harga acuan pembelian.
Yang pertama yang harus kita soroti adalah bagaimana wasit yang memimpin pertandingan.
Saya nggak mau go into detail banget gitu ya.
Kalau memang ada perubahan soal batas usia capres dan juga cawapres, Kang Saan.
Kalau kami lebih menyarankan dia jalan kaki saja tanpa harus ada lari kecil. Gitu.
Ya, sektarian ya. Jadi nuansanya itu sekarang lebih kepada apa yang bisa kita lakukan untuk bisa membukukan loncatan fenomenal.
Nanti kita juga harus lihat nyaman atau tidak nyamannya.
Iya, ini episode perdana. Ini debut kita.
Pemerintah daerah juga perlu untuk diperkenalkan ke konsep ini.
Membuat rasa aman dan nyaman.
Apalagi semua dari beban kita itu larinya ke lutut.
Terbilang murah ya untuk makanan sejenis sushi seperti ini.
Perlu diketahui, Trans Studio memiliki perusahaan induk yang sama dengan CNN Indonesia.
Kita akan bikin kerupuk kulit yang enak hari ini.
We just get more and more extreme and polarized.
Ini yang harus diketahui oleh pelaku jasa keuangan.
Ia mengatakan ia bangun pagi pada suatu hari.
Ya, saya kira saya akan komentar dua hal.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Pengetahuan budaya di balik alasan orang menenun.
Ya, jadi kan kalau kita bicara tentang efektivitas dari
Selain oleh warga Jabodetabek,
Dan kita juga pakai teknologi ya.
Di kebun sayur milik Mehdi, harga yang dibanderol untuk sayur organik mulai dari Rp2.500.
Dan terakhir, Mas, saya juga ingin tahu singkat saja.
Di mana Anda bisa lihat di belakang saya sejak pagi tadi, bahkan baru dibuka pukul 8 pagi, masyarakat sudah banyak yang datang langsung.
Tetapi di Thailand waktu itu, di tempat-tempat wisata.
Perut saya sudah terisi, saya sudah memberi makan diri sendiri. Saatnya saya akan memberi makan para netizen.
Kalau dengan ligamennya, kalau dia hanya katakanlah nanti itu ada cedera.
Ya udah terikat lah, Bu. Udah pasti nih, CLS nih.
Supaya angka ini bukannya semakin meningkat tapi menurun di masa depan, Bung Sofyan.
Sampai di sini podcast Si Paling Sport edisi perdana.
Terus jadi manajer Bayangkara FC.
Saya tidak melihat itu akan menjadi lebih tough atau lebih keras.
It takes so much money. We've got to, we lose money. We don't, because food doesn't have much profits anymore.
Yang diposting di sosial media itu.
Karena itu adalah ranah pribadi mereka dan saya menghormati itu.
Jadi ya silahkan terjemahkan sendiri, tapi bagi kami proses telah berjalan ya.
Karena harganya dalam catatan sejarah kita belum pernah terjadi harga yang begitu besar seperti saat ini.
Menggerutu bahasa Indonesianya apa?
Yang perlu disadari adalah ketika Anda harus yakin dengan pilihan Anda.
Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia News Hour.
Ya, traveling ke Eropa, ke Amerika sampai.
Dan sekecil bisa lewat filtrasi yang kita ada dalam gedung yang filtrasi di dalam AC.
Debut kita seperti kalau pertandingan awal kita masih rada-rada tegang lah ya.
Terus kemudian kelompok-kelompok masyarakatnya masih kita siapkan agar ada urutan prioritas.
Nah, kenapa belinya di tempat ini? Sudah legend atau gimana?
Jadi karena itu masih nanti akan menggunakan skema yang berbeda.
Itu dia informasi-informasi seputar Starlink yang telah diklarifikasi oleh Pak Budi juga.
Berbagai macam pertandingan, terutama Antonio Gagliardi yang berlaku sebagai pelatih dan tactical assistant.
Pertama kali pada saat maju di kontestasi Pilgub DKI.
Mereka belum melihat trotoar itu berwujud.
Kita di dunia nomor 2 loh.
Anak balita memperkosa balita lain.
Beberapa ahli mengatakan disarankan maksimal 2 buah jengkol saja dalam sehari.
Tentang batas usia capres dan juga cawapres.
Yang masing-masing diusung oleh ratusan orang secara bergantian.
Sebab perairan Selat Bali ini masuk kategori kurang aman untuk paus tersebut.
Nah, bagi kami sabung ayam di Tenganan itu atau Tabora itu tidak boleh ada taruhan.
Ada menteri yang malah mengkorupsi hasil bansos COVID-19 yang terjadi di Jabodetabek.
Belum lagi kesegaran dari sayur daun ubinya. Rasanya memiliki.
Mulai dari pagi, siang, sore, hingga larut malam.
Ini bener-bener yang saya punya alasan untuk ini gitu.
Misalkan gue pernah lihat fotokopi kartu keluarga orang.
Ini bagaimana dan kenapa kita selama ini juga masih sangat tergantung?
Jadi supaya kejual aja gitu.
Dosen Fakultas Dakwah Universitas Islam Negeri Saifuddin Zuhri menyampaikan.
Itu juga dianggap sebagai bagian daripada keluarga yang tidak diyakinin akan melakukan kekerasan seksual pada anaknya.
Ya, benar. Jadi tahun depan kita Indonesia Korea memasuki ke 50 tahun hubungan diplomatik.
Jadi dari kecil saya diajarkan untuk tanggung jawab aja pokoknya.
Itu kelas berapa tuh Sen berarti?
Satu kuali adonan biasanya dicampur 20 hingga 25 kaleng ikan sarden halus.
Melalui e-filing atau juga bisa datang ke kantor DJP Pajak terdekat.
Setelah lahir otomatis kan saya melakukan kunjungan ya.
Serangkaian penyimpangan yang telah mencoreng integritas proses demokrasi kita.
Kalau kita menggunakan benih atau bibit dari Indonesia itu hanya 1,2 ton per hektar.
Kelelahan ekstrim, sampai akhirnya.
Versi terbaik diriku yang saat ini gitu.
Tapi kalau udah melewati waktu yang udah dijanjikan,
Sebagian besar warga Kampung Bojong masih menjual dengan cara tradisional, yaitu dipikul.
Ya ini kayak kasus Tangsel kayak gini loh gitu.
Kalau ada Natasha Debbie mungkin sahabat ini ya.
Gitu. Jadi aku suka sih, itu kayak decisive banget.
Mereka memuji permainan timnas kita dan para pemain kita.
Kalau barang ini nomor satu di Indonesia, ya berarti kita memprioritaskan produksi dalam negeri.
Singkong dengan jenis oyeng ini ditanam oleh Wardiono, 50 tahun, warga Duku Sumber Kulon, Desa Sumber, Kecamatan Trucuk, Kabupaten Klaten, Jawa Tengah.
Itu yang penting ya, tidak ada diskresi ya.
Seperti erupsi Gunung Sinabung, Kelut, dan gempa Palu.
Tradisi itu adalah menyampaikan selamat.
Lalu kemudian saya bertanya kepada beliau-beliau.
Bulan Ramadan menjelang Lebaran ini, masyarakat diimbau untuk berhati-hati dengan peredaran uang palsu.
Tinggal kalau nanti mengenai akurasi dan lain-lain.
Jadi kalau pulang itu saya pengen makannya gudeg.
Effects occur at more than 40 kilowatts, more than 4 watts per kilogram. So they occur at much, much higher levels. So we do set
Mereka ini kan juga dari kampung-kampung ya. Bisa saja misalnya ketika pulang ke Tegal, mereka langsung ke petani lokal, Mas.
Soalnya dia kayaknya abis one on one sama LeBron James nih kalau gue liat di feeds Instagramnya ini dia.
Harga stik sukun 500 gram dipasarkan mencapai Rp32.000, sementara satu bungkus egg roll isi 20 batang dijual Rp20.000.
Kami punya keyakinan bahwa kita mampu melakukan itu.
Kalau misalnya 2024 Desember harus selesai.
Artinya sebelumnya kan diminta pikir-pikir dulu begitu.
Dihargai 45 juta rupiah. Wow. Mengikuti jejak kedua orang tuanya.
Dan bagaimana cara kerjanya nanti?
Jadi emang kesulitan terbesar kita adalah waktu itu gimana cara kita menerapkan safety selama pandemi, sedangkan kejadian.
Dan kemudian kepanikan itu selalu ada.
Bukan masalah lelah, Sandi ini kan apa pun politisi pasti membayangkan bahwa di 2024.
Kami sebagai pelaku pasar dan kami cuma bisa menghimbau.
Dari rahim anak kandungnya sendiri.
Dengan cara mengoreknya. Biasanya sih dibersihinnya pakai kuku ya, pas lagi mandi gitu kan di bagian.
Tadi juga siang jam.
Serumen biasanya lebih sering terasa gatal. Aroma khas pada serumen juga tidak disukai serangga dan
Tapi ketika rapor ini mereka jadikan dalih, ya kami kasih saja.
Untuk lauk favorit yakni aneka olahan cakalang seperti cakalang suwir-suwir dan woku belanga.
Lalu yang vaksinasi kedua sudah 124.417 dan kemudian yang tundanya.
Ya kalau sering kita diskusi dengan teman teman P3, mereka cukup welcome dan cukup senang.
Itu dinasehatin atau gimana sih maksudnya?
11 tim yang tergabung ataupun juga 11 promotor yang ada di APMI yang selama ini menjalankan acara ataupun festival.
Bukan adu ketangkasan semata, namun di sinilah mereka belajar tentang sebuah ketulusan.
Dan pemilihan wakil ini malah salah satu poin yang cukup penting karena bisa menentukan kira-kira siapa yang akan memenangkan pemilu.
Anak-anak kita dari hubungan sosial.
Way, we are going to be in a different path.
Anggaran maksudnya untuk pupuk, untuk benih, gitu ya.
Tentu sudah ada SOP-nya.
Sudah tepatkah atau masih ada sejumlah catatan dari Anda, Pak Windu?
Tapi mungkin dengan informasi yang pagi hari ini kita bahas dan kita melihat perkembangan situasi COVID yang ada di Indonesia semakin membaik.
Tapi satu hal, berada di satu partai yang besar tiba tiba keluar, bagi saya itu adalah satu insentif yang menurut saya tidak terlampau menguntungkan.
Yang biasanya berkaitan dengan rokok, penyebab utama.
Wah, mesin yang besar error pemirsa.
Agak bukan acuh ya, mungkin kayak udah nggak kayak dulu lagi.
Tapi ini cukup gitu aja.
Banget. Bokap nyokap reaksinya gimana sih?
Untuk industri properti tanah air?
Orang asli itu. Dan mungkin suara-suara orang asli Australia seharusnya dikedepankan.
Itu kan intimidasi verbal nggak bisa kemudian nggak diproses oleh penegak hukum.
Dan ini sangat berpengaruh terhadap produktivitas.
Yang bisa datang dari ratusan ribuan kilometer.
Untuk tauco berukuran 330 ml dibanderol Rp22.000.
Kadang-kadang masih mendengarkan protes dari emak-emak untuk memberikan diskon.
Lalu seperti apakah perbedaan antara supermoto dibanding motor jenis seperti mototrail? Berikut ini liputannya untuk Anda.
Vaksin yang saat ini kita berikan, Indovac dan Inavac, itu adalah vaksin yang masuk dalam kriteria vaksin program dan itu adalah vaksin yang halal.
Pengecualian beda.
Dividen BUMN tidak menurun.
Istilahnya ya, maksudnya ya harus nggak bisa terapi di sana.
Yang kita sebut sebagai conflict of interest itu.
Saya tanyakan tadi Mas Iqbal sempat bilang soal mentality, Mas. Boleh cerita soal itu?
Kalau misalnya katakanlah kita harus berani menutup ya.
Udah latihan normal ya berarti ya di Surabaya ya atau gimana?
Apakah sudah tepat nih Pak?
Subianto, Aga Dipa, Lumajang, Jawa Timur.
Iya, jadi pada saat kita
Itu menjadi bagian dari kekuasaan.
Anda berhutang untuk periode 10 tahun.

Eh, tapi lu kemarin gue liat di mana ya, di artikel mana, lu kemarin ikut ini juga ya?
When we come home, terus kita lihat rumah kita seperti ini apa adanya.
Sehingga pemerintah tetap memiliki kontrol atas penyelenggaraan Starlink di Indonesia.
Kalau kemarin vaksinasi satu dosis sudah bisa lah kepergian.
Kalau misalnya kotanya didesain untuk pejalan kaki.
gue juga bingung tuh kenapa narasia debbie gak pernah dipanggil lagi ya
Kita dari Sabang sampai ke Merauke kan tadi beras Solo kan mahal.
Ada, jangan dikira kasus begini tuh hanya kelompok muslim.
Sebenarnya targetnya seperti apa, Pak?
Meski baru dibuka sekitar 4 bulan, steak ala Citayam ini sudah jadi incaran banyak orang.
Kalau kaki nggak bisa dadakan gitu. Kuah pindang di tempat ini dimasak dengan bumbu lengkap mulai dari
Ya, jadi saya melihat segala sesuatu mungkin saja terjadi.
Apakah PAN masih tetap yakin?
Ini kemudian sebagai bentuk respon atas ketidakselesaian gitu ya, kekerasan.
Nah, jadi ketika misalnya kita nih empat
Kabupaten termuda di Provinsi Lampung yang terletak di pinggir Samudra Hindia ini.
Ini gamesnya namanya setuju nggak setuju, Kak. Ada game nih. Gampang ini.
Kemudian beliau menghimbau masyarakat Kota Surabaya untuk
Kasus yang sampai memberhentikan saya.
Bukan hanya aspek angka angka ekonomi.
Ini kan juga meningkatkan permintaan.
Ini harus mendapatkan arahan langsung dari Bapak Presiden.
Nanti caranya memilih dalam.
Di antaranya balai buge atau tempat suci, balai tengah, umah meten atau kamar, dan paon atau dapur.
Usaba Sambah digelar untuk meminta keselamatan dan membersihkan desa agar terhindar dari bencana.
Di keseluruhan. Di keseluruhan. Di keseluruhan itu paling banyak adalah cabul.
Kami sudah terhubung via Zoom dengan juru bicara vaksinasi COVID-19 Kemenkes, Ibu Siti Nadia Tirmizi.
ketika main di dbl tahun dua ribu delapan dua ribu sembilan berarti itu kak ya
Dan super kontestan ini bergerak.
Tapi kalau di Indonesia masih banyak yang nggak tahu.
Aduh, saya udah coba nge-push diri saya.
Oh gitu, jangan mantau doang dong, dibeli dong.
Kalau dia memang opname di rumah sakit dan kepentingannya untuk kecepatan diagnosa.
Tetaplah bersama Insight with Desi Anwar.
Tahun 2009 gue kebetulan juara SMA gue.
Ya, kalau gabus kalau hari Sabtu Minggu itu 40 kilo habis.
Secara keseluruhan okupansi 2023 itu adalah 62,75%.
Ya, alhamdulillah saya rasa masyarakat apresiasi dengan ada masjid di sini.
Kasus kekerasan berlatar belakang agama terjadi di Tangerang Selatan, Provinsi Banten awal Mei 2024 ini.
Kemudian prospek daripada bangunan properti ataupun apartemen sendiri.
Untuk melakukan pemeriksaan kan gitu ya.
Kalau misalnya dia mau operasi, mau ditahu cepat apakah positif atau negatif.
Jadi cara ngatasinnya tuh suka scroll-scroll medsos gitu.
Kali ini saya akan mencoba membuat stik sukun.
Jadi saya rasa itu mengapa orang-orang mengambil gaya seperti itu sekarang.
Maka masa depan mereka untuk menjadi anak-anak yang punya mimpi seperti anak-anak yang lain di Hari Anak Nasional menjadi hilang.
Dengan adanya kesepakatan dengan Partai Hijau.
Apa? Exposure hidup bersama dengan kelompok yang berbedanya.
Jadi mungkin kalau groceries kan seminggu sekali nih, tapi kalau misalnya minggu depan ternyata
Dengan demikian kita segera tindak lanjuti.
Dibangun di masa peradaban Islam.
Yang mempunyai tata kelola negara yang baik.
Pasti lebih banyak bawa pemain dari Semarang.
Tetaplah bersama kami, Insight with Desi Anwar akan segera kembali.
Cuman ada beberapa dosen yang nggak terima surat selain.
Intinya stok ini sangat mengkhawatirkan.
Kalau yang saya melihat itu timingnya.
Customer mereka pakai isoman kan pendek, cuma 10 hari atau 10 hari. Jadi kira-kira dari customer yang kita
Sekarang mungkin pengen main PON.
Menganggap proyek yang menelan dana miliaran rupiah dari APBN ini gagal.
Karena pupuk itu menjadi wajib.

Transfer knowledge ini penting sebagai bagian dari peningkatan ya.
Sehingga tadi sempat diusir oleh petugas untuk tidak mendekati atau berada di area turunnya lahar dingin pada kemarin hari.
Use your finger to catch it.
Penyebabnya karena jengkol mengandung asam jengkolat.
Baik dari struktur, kemudian caleg dan mesin politik yang lainnya.
Nanti kita akan bahas mengenai topik lain.
Jadi semuanya tidak boleh kendor lah.
Studies esteem that there could be consequences for the user.
Ya udah gitu, udah ada tanggungan ya. Silakan tanggapannya.
Oke, kita mulai dari
Dengan caranya bisa meredakan ketegangan main.
Dengan saudara-saudara diungsikan ke Sumber Duren. Ya, saya tidak tahu siapa yang beri makan. Saya.
Datang ke studio CNN bareng-bareng ya nanti ya.
Inilah yang terjadi gonjang-ganjing sampai sekarang ini.
Setelah berfoto-foto cantik di Skydeck Halte Tosari, saya belum puas nih.
Kini, konsep bangunan menggunakan kontainer menjadi solusi hunian murah dan minim limbah konstruksi.
Ancaman varian Omikron, terutama di tengah mobilitas masyarakat yang mungkin akan kembali naik di akhir tahun ini.
Apakah Anda harus pangkas profit marginnya atau saat ini memang profit marginnya ini sama dan di kisaran berapa?
Udah dapat izin tiba-tiba diprotes gitu.
Kita juga, saya selaku ketua BTN sudah mempersiapkan itu jauh jauh hari sampai dengan supaya ini maksimal hasilnya.
Serta rasanya yang lebih manis dan legit.
Ini yang gampang sampai memasarkan produknya.
Karena pada intinya mempersembahkan darah dan yang kalah ini akan diolah sebagai persembahan.
Yang memang memberikan layanan untuk vaksinasi tersebut.
Terkait dengan misalnya standar-standar itu ada semua.
Up the food or to find out who's the driver so they
Bencana geologi misalnya ya sebagai contoh.
Ajang balap supermoto yang menggunakan motor berperawakan tinggi acap kali sulit dibedakan dengan motor trail yang memiliki bentuk yang nyaris serupa.
Dan untuk Hongkong yang berada pada 11 negara itu sudah tidak dilakukan pelarangan kembali.
Bahkan sampai keluar kalimat di Karimun kami tidak mau ada gereja gitu.
Tetapi bagaimana kolaborasi antara kementerian.
Akibat adanya banjir bandang ini?
Padahal diatur oleh undang-undang.
Yang ada melarang, lagi-lagi melarang ibadah di rumah karena jadi sengketa apa.
Saya punya pengalaman pribadi dalam hal itu.
Jadi ketika kemudian akhirnya menang.
Jadi gudang yang memanjang dan lebar sehingga kita bukalah ini lantai.
Kini menjadi pusat bisnis dan perkantoran.
Kalau kita bicara mengenai over capacity.
Kebakaran lembaga pemasyarakatan atau lapas di Indonesia.
Dan emas itu pun akhirnya.
Untuk para santri yang pemula.
Setiap warga negara dalam menentukan arah dan masa depan negara mereka sendiri.
Oh iya dong, nggak mungkin khotbah Jumat bertiga kan? Karena nggak pakai DP juga ya.
Kalau melihatnya jumlah kementerian yang akan diinginkan tidak 30.
Nah, jadi kepalanya jatuh dulu, bocor di sini, sama tangannya nahan kalau nggak gini. Jadi ototnya sobek di sini.
Di parlemen dan DPRD.
Kemudian ada tarikan-tarikan politik untuk caleg.
Nah, ini dia es oyen legendaris di ibu kota milik Pak Amin yang sudah berdiri sejak tahun 70-an ya Pak ya?
30% beban tubuh kita ada di lutut. Wow, 30%
Insya Allah seperti yang dulu dibukakan pintu-pintu kemudahan.
Dan itu merupakan pertanda bahwa kita memiliki keyakinan.
Kalau kita misalnya punya hubungan diplomatik misalnya.
Yang main surfing itu yang setahu mereka itu adalah olahraga yang dibawa oleh budaya barat ya.
Atau yang apa namanya tidak punya kemungkinan positif.
Dan kemudian yang kedua juga apa namanya.
Cedera bisa parsial atau total gitu.
Lansia di Kota Semarang, pasar di Solo.
Berarti lebih awal sebetulnya daripada
Bahwa selain pemain Arab Saudi.
Iya, itu serap yang banyak ya.
Ritual dimulai dengan melakukan ngening ring beji, mengambil tirta atau air suci.
Jadi kalau kita lihat di bagian atas kartu tanda penduduk atau KTP itu.
Karena overcrowding ini merusak seluruh konsentrasi ya di aspek pembinaan, aspek security gitu ya.
Paling banyak di mana sebenarnya tempat kekerasan ini berlangsung kalau kita lihat secara statistik?
Cemilan khas Dobo juga bernuansa ikan, misalnya gogos, penganan dari beras ketan yang mirip lemper.
Dalam sehari, seorang penjual kerupuk keliling bisa mengantongi uang 100 sampai 300 ribu rupiah.
Baik merah sama silver, tapi yang bedain punya kita dari luar.
Mari kita lanjut ke Es Teler di kawasan Cikini, Jakarta.
Ini ya, bukan artinya sering gitu loh.
Dan saksikan berita-berita politik di CNN Indonesia TV.
Jadi jangan ke mana-mana dulu, Insight with Desi Anwar akan segera kembali.
Proses merebus jangan terlalu lama ya, karena berakibat kulit akan menjadi kaku dan ketika digoreng, kerupuk tidak renyah.
Tuh makan yang seger-seger nih. Ini adalah pindang kuah khas dari Krui.
Nah, itu artinya tidak ada masalah.
Ini kan kemarin juga banyak beredar ya.
2023 ini atau sampai dengan detik ini ada setidaknya 7 ya dari pejabat yang terlibat atau tersandung kasus rasuah.
Artinya itu kan butuh mental, dan mental itu akan terjawab ketika kita praktek di lapangan yang sesungguhnya.
Yang mentah seperti kayu atau semen ekspos.
Ya untuk membaca Al-Quran. Gimana sih tipsnya supaya anak muda sekarang bisa hafal Quran? Silakan Kakak. Kasih.
Jadi kalau saya lihat di luar rumah semen expose, dibawa juga ke dalam rumah, di dalam rumah temboknya juga semen expose.
Seperti orang Arab juga gitu lah, apa. Kalau udah disentuh apa dikasih aku. Jadi pertamanya. Kedua, saya mengalami masa-masa yang
Di antaranya ego state anak-anak, dewasa, dan orang tua.
Harusnya hukumannya sama atau bahkan lebih berat daripada saya gitu.
Tapi artinya ini hanya cawapres aja atau ada ambisi lain misalnya ketua umum partai atau apa?
Nah, yang sering terjadi kemudian kalau ada kasus begini terus nanti para pemuka agamanya dikumpulkan untuk menyampaikan bahwa tidak ada agama mengajarkan kekerasan.
Bukti bahwa para gadis di Desa Adat Tenganan Pegringsingan harus mampu menjaga keseimbangan hidup.
Osha akhirnya mampu menyelesaikan lomba dengan catatan waktu 6 jam, 47 menit dan 37 detik.
Kedai Es Oyen Pak Amin ini berlokasi di Kemayoran, Jakarta Pusat.
Mengkonfirmasi, tetapi perlu saya
Kalau kita lihat ya eskalasinya kasus.
Berbagai solusi yang ditawarkan pemerintah belum menyentuh akar permasalahan.
Karena tahapan itu sudah diatur dalam tahapan kepemiluan.
Dari jam 6 sampai dengan jam 10.
Kalau sudah bicara masalah Iran, tentu pasti harus melibatkan Rusia plus juga Cina.
Lengkap dengan kentang, sayur, dan sausnya.
Setelah jenazah dibakar, abu dan serpihan tulangnya dikumpulkan.
Anda mau pinjam ke sini juga kayak begitu ketentuannya.
Ya, jadi itu yang paling penting buat masyarakat. Ya.
Make us blow and we flip our lids and we
Terus kemudian sempat ada yang pingsan di catatan kami, tapi sangat sedikit sekali.
Pribadi dari penyelenggara pemilu.
Sebagian besar menikmatinya sambil bernostalgia.
Itu mungkin akan tidak bertahan pohonnya.
Sehingga sangat rasional untuk kemudian kita melihat bahwa aktor-aktor di wilayah antara Iran dengan Israel ini.
Durga, Dewi Kali adalah dewi ending and beginning.
Padahal dilihat dari sisi kesehatan, jalan kaki memiliki banyak manfaat.
Seluruh pimpinan daerah termasuk sekda, bupati itu ada semua.
Si Mario kayaknya gila banget ya.
Yang perlu disampaikan ke masyarakat.
Tapi orang Indonesia juga perlu diketahui, Mbak Desi.
Itu adalah hari Jumat.
Jadi kayunya misalnya ini kayu lurus seperti ini ya.
Dan artinya kalau ini masuk menjadi program nasional.
Termasuk anggota DPR, memikirkan konsep baru pemasyarakatan.
Saya manfaatkan sekali fungsi ini.
Jadi kehadiran Starlink justru dapat menjadi mitra bagi operator lokal untuk melakukan kerjasama.
Dan masih di tahun dan bulan yang sama, Oktober 2018, Setiono, Wali Kota Pasuruan, menjadi tersangka kasus suap proyek.
Rendam kacang kedelai sampai tenggelam.
Nah, ini yang saya bilang tadi sejak awal bersyukur.
Adalah salah satu.
Kalau menurut saya ini tidak menjalankan pekerjaannya dengan profesional.
Eka, Tiana tetep di Gianyar.
Di kejuaraan Championship Tour ada Rio Waida.
Yang kedua adalah tentunya kalau kita melihat di beberapa negara yang terjadi peningkatan kasus ya.
Itu ini dia udah kerja sama brand gitu, makanya dia bebas untuk ngikutnya.
Sate kakul ini adalah sejenis bekicot tapi yang ada di sawah.
Seri Jogja, ke Bandung, Jakarta gitu.
Itu memang muncul di mana-mana.
Yang mengingatkan bahwa di area atas lereng Semeru mengalami hujan dan banjir.
Politik bernegara ini harus terbentuk dari sebuah kementerian begitu ya.
Sekarang misalnya ada data untuk stok pangan.
Jadi emang apa ya? Ya semuanya dipersiapin seperti itu.
Daerah di Maluku. Saya patokannya sih dari orang Dobo sendiri karena banyak yang dikirim ke sini untuk kuliah.
Ada rendang jengkol, tongseng jengkol, jengkol balado, jengkol cabai hijau, dan jangan sampai lupa jengkol lada hitam. Udah banyak Pak De TV ya?
Karena kita juga punya banyak imunisasi pilihan.
Rata-rata di bencana khususnya di Semeru ini kan.
Kemampuan teman-teman guru.
Tapi sejauh ini bagaimana Mbak Rono melihat?
Ada berbagai instrumen, institusi resmi, mekanisme yang diatur oleh bukan hanya konstitusi tapi dirinci undang-undang yang membatasi mereka.
Kebayang itu adalah di Indonesia.
Saya akan menyapa dulu Dr. Henry Baiquni. Selamat siang, Dr. Henry.
Artinya kalau kita ukur nanti risiko kesehatan jangka panjang.
Kalau tadi juga kita mendengar apa kata Pak Luhut.
Jadi sangat siap lah kalau soal itu.
Jadi kalau di Indonesia kan artisnya nggak bisa datang ya.
Jika kemudian Israel benar-benar kembali melancarkan serangan terhadap Iran atas serangan balasan yang dilakukan oleh Iran.
Mungkin bisa masuk ide-ide yang bisa memberikan pelayanan kepada masyarakat.
Lukman dan Ida menggunakan material kayu jati dan semen poles untuk fasad dan interior rumah.
Lari ke, kalau tidak salah pakai bendera itu.
Tapi ini kayak pas lihat langsung juga ternyata serem.
Maka dari itu, ketahanan pangan perlu menjadi fokus untuk ditingkatkan.
Karena di Undang-Undang Pelindungan Data Pribadi.
Banyak bakteri atau kuman di situ.
Turnamen ini digelar di tengah-tengah Car Free Day di Jalan Tunjungan.
Apakah memang anggaran ini sebenarnya benar benar diperuntukkan untuk perbaikan instalasi listrik?
Karena lesunya permintaan ekspor di kuartal pertama tahun 2025.
Kudu hati-hati di jalur ini karena turunannya panjang.
Makanya kita bicara perlindungan konsumen.
Saya kemudian ada exhaust juga Bu, itu nyala terus atau gimana tuh Bu?
Psikoterapi, ataupun rujukan ke psikiater untuk mendapatkan pengobatan lebih lanjut. Wida Subianto, Herudwi Sudarmanto, Surabaya, Jawa Timur.
Di mana saat ini saya berada di lantai paling tinggi, yaitu lantai 5.
Minute play-nya mereka banyak terus ya di challenge ya.
Naya, selamat pagi. Di hari terakhir ini bagaimana catatan peningkatan pelapor SPT pajak jika dibandingkan dengan pelaporan SPT tahun lalu?
Tapi at that time nanti mereka akan dalam usia sangat produktif.
Bumi Raka total kekayaannya dilaporkan LHKPN 31 Desember 2022 senilai 26,58 miliar, terdiri dari 7 bidang tanah dan bangunan.
Ketika berbayar, apalagi begitu ya.
Bu Nina, mungkin orang berpikir kalau rumah kontainer itu akan terasa pengap karena tidak ada ventilasi.
Agar mereka bisa berantem dengan DPRD-nya untuk meminta anggaran.
Karena bukan pengurus gitu.
Saya melihatnya sebagai seorang imigran bahwa siapa pun yang sudah menjadi warga negara Australia mendapatkan kedudukan hukum serta fasilitas sebagai warga negara yang sama.
Tenun geringsing dibuat dengan benang dengan pewarna alami.
Jadi Mas K ini adalah pemilik akun dari Chalfie Life Indonesia.
Dan ini juga kita bisa lihat dari data kita yang saat ini ada ya.
Kalau kita bilang DKI Jakarta itu di Jakarta Timur.
Nah, satu lagi mungkin yang membuat adem tuh warna atau color palette yang ada di rumah ini ya, Mas Lukman ya.
Seberapa mungkin itu nanti akan diberlakukan di Jawa Tengah?
Diarak, Pak, diarak gitu macet.
Bukan persoalan harmoni sosial saja.
Seorang penderita, Alexandra Marton Krenek.
Selanjutnya kami akan mengangkat topik yang lain, yaitu tentang iPhone 12. Pendengar.
Tetapi sebetulnya kalau yang kategori kedua pendirian
Satu negosiasi, satu atraksi.
Iya, karena dibawa ke tempat lain polusinya.
Keaktifan yang bersangkutan juga ya di Gerindra juga biasa biasa saja kan.
Karena kan nanti Pak Prabowo akan terjepit nih.
Pornografi yang isinya bukan hanya tentang gambar dan video sensual.
Karena laut itu dipercaya bahwa sumber daripada sumber.

Dalam posisi itu saya tidak akan mengomentari putusan DKPP.
Nah, jadi pastikan sadari dulu kita hidup di mana.
Maka semakin lama memang dia akan berpengaruh juga pada.
Let's say kita membesarkan anak di Indonesia kan.
Kita nggak perlu pengadaan dari luar.
Biasanya mereka memanfaatkan tim ses itu.
Ada beberapa kasus yang menarik ini, saya nggak menyebutkan salah satu senior ya.
Bacang isian jando yang gurih, atau rujak Shanghai yang segar.
Maka sudah disiapkan lokasi pemakamannya di tempat tersebut.
Karena kan dari yang pertama tuh, dari yang SD aku disuruh berhenti ya nggak berhenti juga.
Kasus dengan knee replacement terutama pada kasus-kasus dengan osteoartritis yang ada grading ya.
Dan juga sudah dinilai bahwa fatalitas ataupun ancaman terhadap COVID-19.
Ini bisa menjadi dalam tanda kutip ancaman penyebaran.
Sedikit perempuan, sedikit yang muda.
Hingga pesanan Lebaran sudah mencapai 500 lusin.
Karena internet sudah lancar.
Kejadian sering terjadi kan.
Agar pariwisata di Lombok kembali pulih dan bisa menarik perhatian dunia.
Oke, kita sudah keluar, sudah tahu bersama.
Jadi ya kadang selap-selip tapi tetap ternyata selesainya sesuai urutan lahir.
Saya tetap menikah, tapi saya nggak perlu nih misalnya punya anak.
Ibu pengen Emil Dardak atau ada calon lain, Bu?
Tetapi gimana mau berjalan?
Untuk menjaga croffle tetap nikmat sampai di rumah, topping dari croffle akan dipisahkan.
Nah, Anda masih bersama SBS Audio Program Bahasa Indonesia.
Paling mereka cuma nanya aja begitu saya bilang, "Oh, gue childfree, gue nggak punya anak."
Penerima ini sudah bisa dibilang punya keuangan yang juga cukup mumpuni untuk membiayai hidupnya dan juga membiayai kuliahnya.
Dan untuk membahasnya sudah bergabung melalui sambungan virtual praktisi pasar modal Hans Kueh.
Pakai hammock bisa nyaman.
Turun 0,10 juta ton dari tahun 2021 yang produksinya mencapai 9.
Masuk ke wilayah-wilayah yang tadi itu sistem hukumnya lemah, penegakan hukumnya masih korup.
Beginilah suasana lantai 3 dari toko Gunung Agung.
Ya Pak. Mama aja dari Bintara kan Pak? Iya.
Tetapi daripada kita untuk
Tapi di sisi lain, ada data yang harus dipercayakan dan juga dikelola.
Karena terakhir di 2020 saya jadi cadangan.
Kemudian untuk yang spesifik pada sendi.
Apa perhitungannya belum menghidupi banget lah.
Itu semua dibiayai oleh pemerintah.
Pantesan kalau gue lihat ya kan si Audi mah udah kuliah ya Cen ya.
Yang kedua, bagaimana dengan pola bermobilitas para pejalan kaki itu bisa.
Rata-rata dalam sehari ia bisa menjual 10 hingga 50 foto.
Wajib pajak bagi wajib pajak yang berada di seluruh wilayah Jawa Timur, khususnya di kantor Direktorat Jenderal Pajak Jawa Timur 1 ini.
Dita itu akan menyanyikan lagu kebangsaan Indonesia Raya.
Vietnam juga punya hubungan diplomatik dengan Israel.
Haven't done that. We've had a good building program at the end of the Second World War, but it's tapered off. And
Ofisial yang sering maju ketika ada keributan. Iya.
Tidak atau belum maksimal kami lakukan.
Sehingga mungkin itu bisa menjadi gambaran pada saat nanti Pemprov melakukan vaksinasi.
Dan sempat saya aktif 3 tahun mengikuti seri kejuaraan dunia.
Ya kan sebenarnya kalau emergensi kan dia pasti masuk rumah sakit, Bu.
Sehingga kejadian yang seperti ini tidak terulang.
Selain tenderloin, di restoran steak ala Citayam ini juga ada pilihan chicken steak dan salmon steak yang gak
Ternyata di Undang-Undang Pengembangan dan Penguatan Sektor Keuangan.
Kepolisian daerah Banten kemudian menggerebek sebuah gudang di Kecamatan Pakuhaji, Kabupaten Tangerang pada 28 Desember 2021 lalu.
Ada es campur, ada es teler, ada juga nih es oyen. Ayo, ada yang tahu perbedaan dari tiga
Seperti telur, gulai kambing,
Dengan omset puluhan juta rupiah.
Nah, ini yang tentunya menjadi perhatian kita dan terus kita monitoring.
Sometimes in our weaving circles, people
Laboratorium itu memeriksa 10 tes per hari, 15 tes per hari, 40 tes atau 90 tes per hari.
Area ini merupakan bagian dari segitiga emas Jakarta.
Kalau aku paling suka biasanya dengan quotes ini.
Kami akhirnya menitipkan balai bambu kepada seorang warga di Sukaraja, Kabupaten Bogor.
Persiapan dari tim Garuda Muda sendiri, karena kami dengar persiapan dari tim Garuda Muda ini memang tidak begitu maksimal untuk melawan Qatar.
Dan bahkan dipamerkan di peragaan busana.
Ya pantesan pas gue baca kirain gue yang di campaign yang dilakuin sama si Bonville tuh.
Eh, dia ngomong lu, Kak, lu tuh lebih muda dari si Sungging ya.
Yang tak kalah penting lagi adalah praktis saat mengolahnya.
Yang mendatang ini tentu saja kita, seluruh masyarakat Inggris mengharapkan semuanya lebih baik ya.
Sementara warga Amerika Serikat berjalan kaki lebih dari 4.400 langkah per hari.
Yang keempat, inisial A, laki-laki umur 26 tahun.
Nah, ini kalau kita mau supermarket minded dalam mengelola ini.
Kita tidak boleh kemudian memaksa dia dengan pace yang cepat gitu loh.
Masuk di CLS kan junior, belum ikut kompetisi yang senior apa segala macam.
Itu pengaduan yang berkaitan dengan
Tetapi juga kepada umat lainnya di sekitar desa yang mayoritas beragama Hindu.
Namun informasi ini sangat fluktuatif, Ferdi, karena dari kesaksian warga yang saya tanya,
Melihatnya lebih ini e-sport lebih.
Tapi bukan saya, kalau ini sebenarnya kan data.
Apakah akan kembali ke siklus yang itu?
Jangan lupa Anda bisa menyaksikan acara ini.
Sampai kita lantai atasnya kita pakai semuanya, kita nobar konsernya IU rame-rame.
Itu semua kebocoran dari luar ke dalamnya bisa hampir 100% di masing-masing tempat.
Yang sisi pertama adalah on farm, sisi kedua adalah off farm.
Meskipun ada tekanan-tekanan penyanderaan itu, Mas.
Padahal aku nggak tahu loh mereka tuh duduk di mana, aku nggak tahu mereka pakai baju apa.
Selamat datang pemirsa di segmen Sehari Menjadi.
Yang luka berat ada berapa, Pak, yang dirawat di RSUD Subang? Awalnya itu.
Karena jumlah orang meningkat ya tanpa intervensi dia harus masuk.
Ya, ini beberapa yang dekat, kalau yang jauh pakainya genter seperti tadi itu.
Begitu juga posisi tangan condong ke depan hampir sejajar wajah dan kaki sedikit menekuk melebar.
Harus benar-benar dicegah terjadinya pandemi yang berulang.
Di luar itu ada ini nggak mungkin kayak kontrak kalau Ibu dukung Prabowo Gibran.
Misalnya warga binaan yang penyakitnya sudah susah disembuhkan.
Kalau Ibu Ovi sendiri ada nggak sih Bu?
Dalam ritual upacara Usah Besambah.
Dan masyarakat tetap terproteksi, terlindungi dari ancaman penyebarluasan COVID-19.
Jadi she's very protective of her brother.
Apalagi dengan kondisi sekarang.
Calon student ini udah selesai.
Ini adalah titik klimaks dari sebuah proses yang panjang.
Kalau ibu berarti udah benar jurusannya.
Tapi kalau ada yang haknya konsumen beneran.
Warga pun menyambut baik migrasi siaran digital.
Sehingga kerjasama antar daerah atau KAD itu menjadi penting.
Jadi dia sudah melampaui satu tahapan itu.
Ini dia jengkol lada hitam, siap disantap selagi hangat. Ikut koreksi rasa nih, udah yakin Pak De? Yakin ya?
Nah, adapun naturalisasi itu inisiasinya itu dimulai dari federasi.
Yang pertama kita tahu terlebih dahulu, ini dia Wamenkumham yang baru saja pada Kamis malam ditetapkan sebagai tersangka dan statusnya sudah menjadi Wamenkumham nonaktif.
Nah, belum dalam waktu yang harapan Bapak Presiden sampai 2024 Desember selesai.
Selain itu, air yang meresap ke dalam jengkol akan membuatnya menjadi lebih empuk.

Memang ada tim yang ditugasin buat nyari artis.
Tentunya dengan kementerian lembaga terkait, termasuk BPS dan Kemenko Perekonomian.
Saya kira pemerintah tentu juga tidak sembarangan melancarkan upaya ini.
Kayaknya nggak serame dulu, tapi tetap ada kompetisi anak-anak SMP, SMA.
Jadi pedofil itu memang memiliki kelainan fantasi seksual, kelainan jiwa kalau menurut ahli kedokteran.
Tadi sudah saya sampaikan bahwa Merapi, Semeru itu membentuk kubah lava dan kemungkinan gugur.
Dan itu panas sampai 600 derajat.
Sebagai orang Jawa, saya itu tidak pernah ya memakan nasi kuning dengan lauk ikan.
Menurut dokter spesialis saraf Rumah Sakit Pertamina Jaya, Sri Utami Ningsih,
Sudah tiket Surabaya Jakarta.
Jadi aku kayak sesuatu yang
Nah, itu namanya perilaku demokratis.
Menanamkan uang mereka untuk mendapatkan unit di sana.
Eits, meskipun dinamakan bir kocok,
Kalau saya tidak salah waktu itu penelitian CSIS ya.
Kalau itu baru Syiah.
Yang pasti salah satunya rambut memutih, ubanan.
Nah, ini artinya kembali bahwa selain.
karena rata rata penduduknya itu berjalan kaki hingga enam delapan ratus lima belas langkah
Dan celakanya di sana kadang-kadang masih ada kayak sistem lelang gitu.
Jadi ya udah, dengan pikiran sendiri aku mau daftar dulu di UI.
Menyambut baik resolusi tersebut.
Jadi kayak, oh saya terobsesi gitu.
Saat itu Mbah Mukoyim berjuang melawan penjajah Belanda dan harus berpindah-pindah tempat.
Jadi udah terklarifikasi semua kan ya.
Nah, kalau tingkat kepercayaan publik kepada penyelenggara pemilu itu tidak bagus,
Nah, prakteknya itu kebanyakan dilakukan juga dibantu.
Iya, dulu si Coach Ahang kan di situ juga tuh dulu kecilnya tuh.
Oke, itu tadi ya Secret at Newsroom hari ini.
Atau setelah aktivitas misalnya.
Dan sekarang kita mau masuk ke tahap pembahasan.
Karena dinilai mampu menghasilkan panas merata dan tahan lama sehingga cocok untuk membakar sate.
Baik, tapi angka yang hampir 10.000 ini khusus terhadap kasus seksual ini berarti kan ada yang melaporkan.
Tetapi buat saya dan orang-orang yang memahami demokrasi.
Dan disampaikan oleh Ricky Kusumo.
Mamah gue juga asli Cirebon, jadi gue tuh kalau Sinciaan gue bolak-balik Cirebon.
Karena kemarin di tempat lain begini dicerita gitu. Terus kita kayak, wah, terenyuh hatiku.
Yang ketiga, pertanyaan halal haram begitu ya.
Koreksi pada saat kita belum ngenain sanksi loh itu.
Maka vaksin ketiganya ini yang kita sebut sebagai heterologus.
Itu ada dalam banyak budaya.
Hal ini memberikan harapan bahwa pria dalam rumah tangga ini adalah pencari.
Agar kita bisa memberikan regulasi yang fair dan juga bisa mendukung pertumbuhan serta kemajuan transformasi digital di Indonesia.
Beras medium bisa sampai 13.000.
Sosial, politik, ekonomi, kesehatan, hukum itu paling tinggi.
Tengah bersaing ketat untuk bisa menapaki karir di liga internasional.
Beratnya kurang lebih sekitar 300-350 kilo per head.
Dalam beberapa hari lagi, apa yang mau kamu sampaikan untuk seluruh penggemar Secret Number?
Untuk bisa melaju ke babak selanjutnya di Piala Asia U22.
Tapi memang itu tadi, angkanya memang berkurang drastis begitu.
Memasukkan frasa soal batas usia 40 tahun atau pernah menjabat sebagai kepala daerah.
Process them together as a collaborative.
Tapi kalau jualnya nggak terlalu rendah,
Kalau dia tidak sarapan, nanti dia
Adat istiadat yang punya rumah.
Karena punya kepentingan terhadap kebijakan gitu ya.
Dan mudah-mudahan kita bisa bernegosiasi seperti ini bahwa tes cepat ini digunakannya hanya untuk rumah sakit atau pasien-pasien.
Melihat serunya penari joget bumbung ini, saya pun tertarik dan ikut mencobanya.
Namanya tepi barat dan Gaza itu.
Di pasal 15 di Undang-Undang Nomor 39 Tahun 2008.
Yang lagi hangat adalah kemarin kan kita tahu PDIP sudah mengusung calon presiden Pak Ganjar Pranowo.
Selain chantilly cream, Nicholas menambahkan potongan buah melon, stroberi, dan kiwi di dalamnya.
Ada persoalan sosial tadi.
Karena dengan teknologi informasi sekarang semuanya terbuka dan egalitarianisme terjadi.
Kalau dalam konsep Hindu itu dari yang disebut dengan sasi atau bulan.
2022, Anda memandangnya putusan DKPP pada hari ini harus ditindaklanjuti 7 hari.
Ke bawahnya ada tapi lupa aku berapa.
Yang perlu hanya 1 dan 1,5 bulan ini yang sangat dibutuhkan, diperlukan.
Dalam pilpres kali ini ada super kontestan.
There's nothing for Australia.
Memang katanya sangat besar gitu ya.
Karena umumnya mereka berperang itu melawan saudara.
Agar tidak menjadi sumber bencana bagi penghuninya.
Mereka juga berharap pemerintah dapat segera menyelesaikan permasalahan banjir karena kawasan ini merupakan salah satu langganan banjir di Jakarta Selatan.
Selamat datang pemirsa di segmen Sayur Menjadi.
Tentunya ditemenin sebakul nasi. Ayo kita coba santap. Biasanya kalau makan ayam kampung
Sudah benar-benar saya tidak pernah.
Karena dengan kurangi porsi kita bisa menghemat gitu ya, dan efek.
Untuk ekonomi, untuk daya beli.
Tetaplah bersama Insight with Desi Anwar, kami akan segera kembali.
Pada saat itu, pada saat saya menonton jalannya pertandingan, tiba-tiba datanglah Roberto Mancini dan kedua asistennya.
Di mana pada saat itu saya menyampaikan secara khusus.
Jadi semua udara dan sinar matahari bisa masuk.
Nah, kalau eksklusivisme itu kan artinya mengeksklud, menolak. Iya.
Saya total udah jalan 20 menit.
Nah, Pak Presiden tuh udah sampaikan bahwa kalau menggunakan GMO di luar.
Oh, maksudnya di antara dua-duanya?
Baik, Pak Trubus, kami akan terus memantau perkembangan kebijakan pegawai honorer ini.
Anda mau punya anak atau tidak, jadilah manusia yang bermanfaat dan berharga bagi bangsa ini.
Kita terpapar dalam kondisi ini.
Itu tidak pernah menjadi partai oposisi.
Kalau obatnya sih kalau biasanya 3 hari udah kering kalau di sini. Udah kering.
Dan akses masuk ke ruang publik dan perkantoran.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.
Ternyata semakin gua dimaki-maki gitu sama Mas Cacing,
Kepuasan dengan kenikmatan memelihara hewan peliharaan.
Pak Jokowi, karena saya punya nomornya kan.
Dengan tinggi sekitar 6 meter ini.
Ya, Provinsi Jawa Tengah siap menjalankan vaksinasi gelombang kedua.
Itu kerugian buat Indonesia tuh 100.
Ya, caranya ya.
Tapi harus tiga-tiganya nih, nggak mau berjalan sendiri-sendiri gitu.
Inilah salah satu kekayaan alam yang tersimpan di hutan wisata Tetebatu.
Adanya potensi untuk membuat paket catering khusus.
Tapi kan mungkin ada berapa detik gitu kan, kita nggak ngerti lah.
Akibat COVID yang berkepanjangan.
Bangsa yang besar bukan hanya dalam aspek wilayah.
Nah, apa namanya? Karena program moderasi beragama ini selama
Sehingga meningkatkan literasi tadi itu menjadi sesuatu yang penting.
Ya kan kalau lu kan kalau di Tangerang kan deketnya sama debu.
Barengan Manihani ini semua udah dari A sampai Z.
Maksudnya sama lu istilahnya memperhatikan banget ya.
Kemudian KCL juga kita tergantung di beberapa negara Afrika.
Kemenpora memang punya beberapa kegiatan ya.
Ya sudah, mari kita sama-sama berhati-hati gitu loh.
Nah, itu yang terjadi gitu kan.
Ada sambal pedas sama sambal manis.
Sebagai ikon penampilan joget bumbung, penari joget harus memiliki trik-trik tertentu.
Maka ini bisa dievaluasi oleh kampus.
Bumbu utama pindang gabus pucung ini adalah kluwek.
Mengkasih kita kesimpulan apa udaranya di sekitar kita.
Bahkan vaksin booster ya untuk menghadapi Omikron ini, apalagi nanti di tahun 2000.
Ada nih beberapa poin yang diperbaharui gitu.
Ya, abang dulu selesai duluan, saya kedua, ini yang ketiga gitu selesainya. Paling males soalnya. Bukan, bukan. Ya namanya.
Saya mah gimana pun caranya sama bapaknya.
Ataupun kebutuhan warga Jabodetabek berkurang, Pak?
Proses pengumpulan data menjadi hal krusial lainnya dalam program vaksinasi selain tahap pelaksanaan.
Adalah maksudnya kita bisa jadi loh.
Ya, saya tidak banyak berkomentar, Mas.
Kopi gel terbuat dari kopi murni yang diolah menjadi sari pati kopi atau espresso.
Yang kedua, penetapan daftar calon tetap anggota legislatif itu 25 hari sebelum kampanye.
Jadi bisa di mana pun atau kapan pun bisa melalui secara online dan juga real time.
Universitas Islam Negeri Jakarta.
Tapi untuk yang lain ya kita tahu bahwa The Great Britain itu terdiri dari beberapa kerajaan yang sudah masif dan solid.
Pressure dari pelatih kayak gimana ya kan.
Ini buat bagian kaki, buat bagian samping.
Tadi saya evaluasi Kabupaten Pekalongan terendah karena di bawah 70.
It can be a very frightening time when we look at.
Namun kini, sate ini berjualan di trotoar di Jalan Hayam Wuruk, Citarum, Kota Bandung dan menjual puluhan kilogram daging perharinya.
Nanti kita kaji oleh masing masing praksi dan kita kaji juga dengan partai politik.
Apakah kita akan mereduksi konstitusi menjadi sekedar alat?
Kan ketika harus membayar jadi.
Dan sudah berada di titik-titik pengungsian.
Kan seperti persis seperti punya restoran kan harus tahu kapan yang ini berapa yang harus disimpan, berapa yang.
Dan selanjutnya kita mencari tempat yang terbaik gitu.
Tapi kalau yang kita sendiri bisa lakukan.
Jadi di sini ada particle counternya di dalam.
Nah, untuk menjaga kebersihan dan kesehatan telinga kita,
Ini yang lucu sebenarnya, Pak.
Tapi yang saya lagi berdiri kayak gini, pakai megang mic.
Karena warga Muhammadiyah itu rata-rata adalah warga yang cerdas.
Kan sekarang sepertinya lagi tren juga ya terkait dengan waralaba warteg. Nah.
Nah, pesannya buat perokok nih, udara di luar tuh udah lebih jelek loh, masa dengan sadar tambahin lagi pakai rokok.
Maka spending masyarakat untuk
Jangan justru trotoar yang bagus, lebar, tiba-tiba dijadikan tempat jualan. Gitu ya.
Iya, jadi yang mendukung itu ya kita membangun fondasi untuk beberapa industri clean tech juga.
Tadi kalau ini ada dewa-dewa, ada dewa khusus nggak yang pas tadi upacara bangun?
Tapi bahayanya berjalan, ya kalau mungkin nyebrang.
Makanya pas gue sama Vincent gak dibalas, gue paham sebenarnya.
Pada dasarnya tuh benang merahnya tuh sama.
Dalam sehari tempat ini bisa menggoreng puluhan kilogram kulit sapi.
Datang secara langsung ke fasilitas pelayanan kesehatan.
Senengan di sini gitu, soalnya kan di sini kan bisa milih sendiri, terus banyak gitu. Kita bisa metik lah, terutamanya kita bisa metik sendiri, kayaknya ada kepuasan gitu lah.
Terus kita tutup pakai es batu.
Kira-kira mungkin setelah ini udah mulai discuss-discuss tuh ya sama pasangan.
Kemudian kalau saya intip di vlognya juga kayaknya beberapa waktu lalu sempat datang ke Bali.
Iya. Setuju kalau misalkan tetap.
Yang secara singkat untuk menggambarkan.
Jadi sekarang misalnya vaksinasi dua dosis.
Sementara untuk warga ataupun atlet dapat menggunakan pintu.
Dan ini tuh jadi tren karena kerap muncul di klip video artis Korea, Iqbal.
Ya pihak si konsumer juga berusaha menghentikan kewajiban membayarnya.
Yang bagus itu melakukan jalan damai, jalan damai, jalan damai.
Teman-teman wisatawan, baik itu dari Kabupaten Cilacap, Ciamis, Tasik, Bandung, juga teman-teman yang dari luar mungkin Provinsi Jawa Barat, ada yang dari Jakarta ibu kota.
Benar tadi yang saya bilang bahwa menarik perpisahan Anies.
Kalau telepon lewat rekaman pribadi dan sebagainya.
Untuk membahas lebih banyak mengenai kasus kekerasan terhadap anak.
Nah, ini repot lagi meskipun undang-undang sudah mengamanatkan itu.
Tidak ada pilihan lain selain menerima kehadiran anak yang lahir.
Mungkin itu yang menjadikan kakak saya melihat.
Bahwa Baznas Pusat akan melakukan hal yang sama.
Dan saya Ihsan Dalimunthe. Hari ini kita kedatangan tamu spesial. Spesial yang jadi
Ini kalau di luar negeri, tadi kita diskusi terpisah mengenai Apple, ya, Fuji Apple.
Namun sejumlah warga memang mengonfirmasi ada kemudian tetangga atau orang yang mereka kenal.
Di ruangan yang di mana orang merokok ya.
Namun seperti yang berada di mobil yang kemarin terjadi itu ada beberapa orang yang dia sendiri tidak termasuk luka berat dan luka ringan.
Ketiga di WSL Krui Pro 2022 juga tampil di Olimpiade Tokyo 2020. Lagi-lagi, Rio menjadi peselancar Indonesia pertama yang menjadi Olimpian dari.
Sehingga ya mungkin bagus saja kalau mau makan kuliner.
Kalau Pak Jokowi nggak begitu, kan kita nggak begitu sebetulnya.
Kita harus melihat pro dan kontra untuk mencari keseimbangan keadilan.
Jangan sampai mereka kemudian nanti kecewa lagi.
Muhammad menambahkan bahwa beberapa pengemudi menerima tawaran pengiriman dari perusahaan tujuan pengiriman.
Mereka sama-sama membawa warna pada desain konsep itu netral.
Sebelum bermain, jangan lupa gunakan peralatan keselamatan.
Harga beduk bervariasi sesuai ukuran. Rp1.750.000 untuk.
Nah, ini kita punya lebih dari 2.600 gudang BUMN kita.
Jadi kepercayaan, ikatan, ketidak ada curigaan kepada siapa pun yang datang, siapa pun yang menemui anaknya.
Setiap 5 liter espresso bisa memproduksi 160.
Nah, persoalan pertama adalah persoalan produksi.
Sehingga tentunya dari sisi efek samping, dan kita juga sudah melakukan ya pemberian vaksinasi dosis 1, dosis
If I cry, I am not a man. If I ask for help or
Guna mengurangi dampak jangka panjang polusi udara.
Sampai jumpa, stay safe.
It's actually a choice is the most important lesson which you can learn in life.
Nggak segampang itu untuk breeding anjing bisa famous di luar negeri dan di dalam negeri itu nggak gampang.
Yang di mana warga kita mager sekali dengan datanya Stanford University.
Nah, terus tahun 2000, sebenarnya 2008 waktu gue mau ke Australia.
Industri bangunan, pemilik properti dan sektor perumahan masyarakat.
Ataupun di saat sore, di saat pulang sekolah, pulang kuliah.
Oh, itu yang kemarin putus, sekarang putus lagi gitu?
Itu kan teman-teman yang biasanya FPI ya.
Ini pemerintah kan banyak kejebak nanti di persoalan.
Saya sudah mendapatkan skrip ya, siapa itu Dita, latar belakangnya pada saat cerita kisahnya.
Ketut Agus salah satunya, peselancar asal Bali yang saat ini tergabung di tim nasional.
Soalnya gue tau tuh si Divano tuh kalau nggak salah di atas lu satu atau dua tuh. Dua.
Makanya beberapa teman-teman yang kemudian memilih child free itu juga berorientasi pada itu, bahwa tadi seperti yang disampaikan oleh beliau.
Polisi menyiapkan kapal vaksinasi apung.
Bahwa berjalan kaki ini merupakan sesuatu yang penting.
Dalam banyak hal kita itu memang.
Tapi Badan Pangan Nasional ini kan sebenarnya kan lumayan ya.
Menghindari sabetan pandan berduri menjadi tantangan.
Tetapi sampai hari ini, meskipun memang dia menurunkan efikasi beberapa jenis vaksin.
Yummy! Inilah croffle, salah satu jajanan hits Korea yang tengah menjadi tren.
Jadi harus ditekuk-tekuk dulu gitu pas kalau mau basket.
Ya, saya memilih Gita untuk bertemu dengan Pak Jokowi karena tentu saja bukan karena cantiknya saja.
Bersih sehat ya. Itu artinya tidur cukup, istirahat cukup, stres Karena kita sudah tiga COVID lagi, kalau dulu kan ini rajin.
Mereka memberikan penghitungan mereka, BPS, Kementerian Lembaga, Kementan, Kemenko Perekonomian, BPS, semuanya memberikan.
Sunardi membagikan tips bagi para calon pekebun durian maupun pekebun pemula.
Jadi kan dia kan minta pendapat.
Mereka harus investasi di IT.
Secara alamiah nanti akan ada yang gugur dengan sendirinya.
Juga menyimpan cerita unik soal kuliner kaki lima dengan harga yang merakyat.
Kita ambil udaranya, kita cek asalnya dari mobil.
Berbeda dengan aspirasi masyarakat.
Dan saat itu pula lah hal-hal yang horornya terjadi.
Masih menjadi kajian dan kajian mendalam bagi kami.
Baik, dan potensinya Bu, karena kan beberapa kali kita tahu setiap ada pergerakan masyarakat yang luar biasa.
Harusnya tadi bergabung juga dengan Pak itu Dr. Edi Pursubaryanto, Bapak. Ibu. Itu.
Dari situlah kemudian saya tegak untuk bersama teman-teman aktivis anak lainnya untuk membentuk Koalisi Nasional Penghapusan Eksploitasi Seksual Anak pada tahun 2021.
Tapi belum tentu juga, karena banyak juga tetangga sebelah itu rumput memang kelihatan hijau, tapi banyak hamanya di situ.
Makanya gue bingung ya, lu kan ASG seangkatan, kenapa lu kagak kenal ya?
Atraksi dua robot anjing ini menarik perhatian pengunjung di ajang Emergency Disaster Reduction and Rescue Expo di Kemayoran, Jakarta.
Oke, itu soal evaluasi berarti soal keberpihakan wasit ya.
Pasti tambah sakit anak saya, Pak. Kan kita.
Jadi inti permainan atau perang pandan ini.
Dan juga ini khusus untuk transportasi umum ya harus diprioritaskan.
Dulu di tahun 2019 itu 2.000 lebih ya untuk koleksinya.
Apa yang mendukung selama ini kegiatannya?
Terus kemudian tahu bumbu balinya, tempenya.
Bagaimana untuk memastikan bahwa cadangan pangan ini.
Semua orang yang saya ajak.
Akan punya keturunan gitu kan, untuk memperbanyak keturunan juga. Tapi kalau misalnya ada berpendapat bahwa memang lebih baik tidak punya anak juga nggak apa-apa, asalkan nggak.
Cianjur pasti gitu ya. Cianjur kan tahu.
Kritik itu kan nggak ada kaitan sama menang atau kalah.
Di antaranya adalah di sebagian besar ruas jalur mudik di Pulau Jawa.
Ya karena emang kalau di Papua kan emang ini ya maksudnya orang waktu apa emang sifatnya kayaknya kebanyakan kayak gitu sih.
Terkait dengan harus menempatkan CCTV.
Jadi sebenarnya lutut itu adalah sebuah sendi yang sangat stabil.
Perlu waktu dan harus dilakukan secara bersama-sama.
Sehingga warga yang saat itu memang misal ada tinggal di tempat tinggal yang semi basement atau di daerah yang basementnya lantai-lantai bawah itu untuk tetap waspada.
Pertama, emergency brake EB yang bekerja atas perintah di ruang kontrol kemudi.
On that baby, man. I mean, it like ever since baby on baby drop, man. Ever since baby on baby drop, ain't nobody drop shit. Like, you know, ain't nobody drop. Ini untuk mengakhiri obrolan kita malam hari ini kita ada games nih, Ciel.
Nah, dok, sebagai dokter ortopedi dan traumatologi.
Prawira akan melesat di IBL restart nanti.
Waktu itu Kiai Ilyas Ruhiyat sebagai
Emang orang tuh mungkin mereka nggak ngerti culture gimana.
Kalau misalkan nggak kayak kalau Sasa kan ini udah.
Maka sebenarnya kita akan bisa memahami, mengerti bagaimana kondisi sosiologis dan psikologis mereka.
Ini bumbu apa, Pak De?
Berwarna merah dengan susunan 22 berbahan vox leather bermotif laser cut batik Megamendung.
Oke, Pak Windu terakhir, artinya semua pihak sekarang harus melihat momen akhir tahun ini secara lebih bijak.
Tadi ketika lagi nunggu tuh saya sempat berapa kali tuh kayak nahan keluar dulu.
Dan kebijakan ini diteken Jokowi pada 31 Oktober 2020.
Terus yang antri mereka banyak gitu, kita ajak ngobrol.
Namun kini tinggal separuhnya saja atau 10.000 kerupuk dalam sehari.
Sementara sekarang ini generasi muda justru ingin bercita-cita menjadi self employers.
Persisnya tahun berapa Pak masjid ini mulai dibangun? Kalau bangun.
Apakah Ibu kan udah saksi sejarah juga nih, pelaku sejarah. Pelaku banget.
Film Perempuan Bergaun Merah itu pengen lebih urban ya.
Jadi kayak masuk sekolah lewat jalur prestasi.
Kalau 1,3 miliar beneran bocor mah.
Karena kita membakar lebih banyak metan.
Pertama kita harus cari buah melon yang matangnya pas.
Semuanya bisa Anda cicipi mulai dari harga 20 ribuan sampai 50 ribu rupiah.
Sajian berkuah yang menggunakan daging ayam kampung ini diolah dengan berbagai bumbu rempah pilihan.
Saya jadi manajer pertama, saya juara.
Dan itu mungkin tidak terjadi. Jadi saya merasa ya saya siap untuk memilih, tapi dengan sedikit rasa apa ya, bersalah. Sangsi.
Ya, kita semua tahu bahwa sejak zaman dahulu.
We are facing. We want our families to be happy.
Inspeksi yang biasa untuk mengecek jalur komunikasi dan juga geometri.
Ya, betul banget. Soalnya ya emang apa ya? Ya emang aku deket banget juga sama papi.
Kalau kita mengambil terlalu panjang itu malah berbahaya.
Rujak ini justru berbahan dasar utama sayur kangkung dan seafood seperti juhi dan ubur-ubur.
Negara dengan pemerintahan demokratis.
Selalu gunakan helm sesuai standar bagi pengendara motor.
Kerupuk yang selesai digoreng harus segera dimasukkan ke dalam kemasan.
Ini menurut saya butuh kecerdasan.
Dan banyak hal lainnya yang memang kita cocok gitu.
Pada saat di pengadilan.
Ya, dalam hal ini BPSDM gitu loh.

Untuk antisipasi kebijakan baru pemerintah.
Untuk mengingatkan banyak banyak orang.
Atmosfernya, kompetisinya segala macamnya. Kalau Kak Arief waktu itu pas ke Aussie itu gimana Pak?
Ya tapi kekecilan, disuruh renang malah.
Tokyo 2020. Surfing itu adalah kehidupan dan masa depan kita. Saya Rizal Tanjung,
Ataukah kita akan membiarkan diri tergelincir kembali?
Komisi 2 dan pemerintah ya berkaitan dengan rancangan yang kami desain.
Apa kemudian strategi yang disiapkan oleh Pemprov untuk menghadapi sejumlah warga yang kemudian nanti mengalami kejadian insiden pasca imunisasi ini?
Ya, harga yang cukup fantastis ya.
Dengan kata lain, seluruh kelurahan di Kota Bogor pasti dilewati trayek angkot.
Untuk punya anak itu karena
Ada gas, ada debu, ada kerikil.
Kalaupun nanti fasilitas pelayanan pemerintah ya.
Yang ketiga adalah disiplin.
Semua kita kasih merchandise soalnya.
Kalau pemain yang jadi polisi banyak, apalagi.
Atau bukan IP lokal ini salah dan sebenarnya menggunakan IP lokal.
Properti ataupun yang ingin berinvestasi.
Jangan datang kesiangan ya, soalnya menu favoritnya cepet banget ludesnya.
Nanti ketua tim pemenangan Jawa Barat, tokoh Jawa Barat yang kuat.
Ini kira-kira apa ini gedung kita ini?
Alasan kedua orang memilih Gerindra itu karena merasa sudah lama mengenal dari partai yang dipimpin oleh Prabowo Subianto.
Di mana ada Gus Dur, saya lari untuk ngejar, saya ingin mendengarkan pikiran-pikiran besarnya Gus Dur. Oh. Oke.
Dalam Pilpres 2024 ini.
Yang cenderung memiliki lebih banyak aktivitas fisik.
Ikan juga bisa menjadi sumber kalsium.
Harus rata biar ini sambungan ini nanti bisa rapat.
Membahas rancangan peraturan KPU tentang pendaftaran capres dan juga cawapres yang dipercepat.
Semua ya punya kompetensi yang luar biasa.
Ada hari di mana polusi udaranya rendah, tapi secara rata-rata itu perbedaannya nggak begitu besar.
Terima kasih Mas Arief Budiman, Komisioner KPU periode 2012-2022 di Prime News pada malam ini.
Karena kita tahu kemarin diumumkan 17 Desember itu kasus pertama ya.
Nah, oleh sebab itu mereka menggunakannya sebagai perisai.
Kelainan dalam otak itu bisa disebabkan oleh karena infeksi.
Ia percaya masalahnya mungkin jauh lebih besar.
Untuk bagian dalamnya susah, sehingga harus menggunakan ini.

Mungkin sekarang posisi kita seperti ulet.
Kalau kita pergi ke pesantren-pesantren misalnya, itu kan apa namanya, homogen ya.
Diperuntukkan untuk kesejahteraan rakyat.
Ya, karena itu sering yang saya alami ya sendiri ya, mungkin itu faktor usia juga.
Angkot tersebut akan dikonversi dengan bus Transpakuan yang lebih modern dan juga nyaman.
Pindah ke Bali ngelihat dengan suasana dan budayanya juga sangat beda sekali sama di Cimaja ya.
kayu lurus seperti ini
Posisinya adalah memang harus kita akui.
Ini hanya perubahan nomenklatur.
Dari era Soekarno hingga Joko Widodo hingga kini.
Wah iya sih, kalau gue liat sih kayak rame rame terus.
Tiap ini ada selonding di situ.
Ada masalah lahan yang semakin lama semakin ciut, semakin susut, semakin berkurang.
Dalam sepekan, anak-anak bisa belajar alat musik tradisional ini sebanyak 4 kali.
Tetapi kan setiap keadaan itu ada antisipasinya, Mas Egi.
Yang ketika kemudian orang tidak punya democratic mind.
Wajib pajak yang akan menyampaikan SPT itu berkisar 319.427 wajib pajak.
Yang penting nikah, punya anak.
Sudah ada mahasiswa Indonesia di Seoul National University, Anggia Utami Dewi.
Jadi kalau kita melihat biomekanik daripada tubuh kita, titik tumpu itu mulai dari kaki ya, di apa namanya mata kaki ya, sendi ankle-nya.
Menurut mereka, perawatan tembok dan lantai mudah.
Ya, karena Februari kemarin udah diisi sama PJ Bu ya. Iya. Udah.
Dan kenapa kok bisa begitu tinggi ya?
Target di gelombang kedua ini juga ada para lansia begitu ya dan pedagang pasar.
Kelahiran cucu M tak lepas dari peran seorang bidan di daerah tersebut.
Dalam waktu kurang dari 5 detik, kerupuk yang dimasukkan ke minyak panas langsung mengembang.
Tapi kalau kita nanya-nanya orang Semarang, Bu ya, maksudnya Tritunggal sama Karangturi kan ini banget ya, Bu, hype banget kan ya.
Yang pertama dilihat adalah seberapa kuat partai politiknya.
Itu Pak Prabowo bisa bersaing sangat kuat.
Maka ketika tadi umpama kawan-kawan dari media massa gitu ya.
Jadi saya faham nggak faham saya baca.
Perjuangan, perjuangan mencari nafkah.
Cukup banyak yang dalam tanda petik menyesatkan.
Tetapi tidak pernah menolak Pak Prabowo.
Lanjut, waktunya memasang potongan bambu menjadi kursi utuh. Udah? Dikit lagi ya?
Ini konflik antar agama ini kan.
SD lu udah junior NBA.
Apakah memang ini ada keberpihakan kepada produsen?
Tapi kok ada peningkatan hari tidak sehat di Jakarta? Artinya kan ada sumber lain.
Kena polusi.
Gue ngeliat mereka kayak hidupnya enak gitu.
Ada pameran dan penjualan yang muncul di galeri besar dan kecil di seluruh Australia.
Sebenarnya sulit nggak sih waktu itu PAN akhirnya memutuskan gitu?
Saya nih melukat di Pura Tirta Empul Pengelukatan Sapta Gangga Timbrah Karangasem.
Kita coba sosialisasi kepada kelompok sasaran.
Ia mengatakan bahwa dengan semakin dekatnya tanggal itu.
Dalam beberapa kasus kan kita lihat juga ini ada pengajian yang penceramahnya berbeda, terus kemudian kawan-kawan ke sana untuk membubarkan.
Como misalnya adalah klub yang dimiliki oleh ownernya adalah orang Indonesia.
Patokannya kalau udah dikerok pakai tangan bisa.
Kristen mengakui ajaran para mentor First Nations.
Itu yang kita harapkan kalau ada kerjasama antara warga.
Karena kalau Sandi tetap di Gerindra, tentu harapan untuk bisa maju di 2024 tergembok dengan rapi.
Dikatakan bahwa mereka memberi pihak berwenang beberapa hasil laboratorium.
Dari arus pendek listrik.
Sekitar 39 juta pemilih.
Sungai Cisadane yang pada zaman dahulu.
Kota Makassar yang ngetem dan juga menunggu penumpang, angkutan bentor ini dianggap lebih
Akan berpengaruh juga pada otot.
Literasi fisik antara kita dan mereka.
Berarti kawan-kawan ini, warga negara itu harusnya memahami sebenarnya apa yang mereka lakukan itu.
Yang kita lakukan adalah kita melakukan pemberitahuan penyampaian SPT.
Tadi Bu Nadia mengatakan kita lebih aman kok, lebih bagus kok daripada luar negeri.
Soalnya kalau kita lihat di YouTube-nya PSSI pas di bus.
Evaluasi SDM juga perlu ditingkatkan, pelatihan.
Too scared to stop them because they think it's better to have some kind of turnover than no turnover.
Pendengar, demokrasi di seluruh dunia telah terkikis ke titik terendah dalam 2 dekade terakhir.
Memang di website tertulis bahwa mereka harus mengajukan STRP secara kolektif.
Dalam proses penyidikan dilakukan pemeriksaan terhadap saksi-saksi dan dilakukan penyitaan barang bukti.
Itu tadi, efek samping, efek belakang, efek depan, efek muter-muter.
Atau sepatunya sepatu yang cukup kuat nggak?
PAN itu adalah partai representasi dari kaum nasionalis religius Islam modern moderat tengah.
Terima kasih Mas Yuda. Selamat siang.
Kita kilas balik terhadap apa yang sudah terjadi di 2014 dan 2019.
Kuotanya ditetapin pemerintah, seingat gue.
Mungkin satu. Yang kedua,
Selanjutnya, fermentasi garam atau fermentasi kedua.
Kembali membaik, satu angka naik.
Selama ini saya sama Coach Indra.
Terus bumbunya saus tomat sama kacang.
Atau mungkin jangan-jangan karena dukung Pak Prabowo.
Jadi mungkin tim kepelatihan Roberto Mancini kan juga mengamati jalannya Piala AFC U23.
Dr. Sumbo Ndi adalah life coach dan pemimpin tim konseling di Relationships Australia di Australia Selatan.
Oh bisa gitu. Pas kebetulan ada pendaftaran polisi.
Luar Jabodetabek. Sebab kenapa?
HPP itu harus bagus karena petani itu yang berkeringat.
Polisi kita tuh sampai, ya saya sering itu mendapat rujukan dari polisi tentang kasus-kasus kekerasan seksual yang dilakukan oleh anak terhadap anak.
Tetapi kemudian kita tahu bahwa dengan adanya beberapa skenario, terutama dari hasil kajian bahwa vaksinasi itu bisa diberikan cukup dengan setengah dosis.
Pak, kalau dari benua biru Eropa sendiri bagaimana Anda melihat terkait dengan kebijakan ECB?
Walaupun yang banyak orang tahu sangat capek.
Ngobrol dengan teman-teman private.
Terutama di media sosial, bagaimana perdebatan-perdebatan yang selama ini terjadi.
Ya, dan lagi beras yang punya itu beras adalah pemerintah.
Oke, kita akan langsung menuju ke puncak JPO Pinisi ini karena ini yang direkomendasikan oleh Kak Adam dan juga Kak Nover.
Begitu pula dengan korban.
So they would pick up orders. They wouldn't get to
Yang kedua, sebenarnya kita juga berharap masih ada pertimbangan untuk dikaji ulang gitu ya Mbak ya.
Efek samping, kiri, kanan, depan, belakangnya kita jelasin semua.
Sehingga jalur itu hanya bisa dilewati dari wilayah Malang.
Tapi terus gue kayak refleksi gitu ke diri gue sendiri.
Ditetapkan sebagai pemenang Pilpres 2024.
bahwa jika dia mendapat kesempatan dan kesempatan untuk menahan portfolio infrastruktur menahan benches benches
Atau lab yang artinya melakukan pemeriksaan dengan harga sangat murah.
Karena mungkin tertimpa atau sudah kebakar, tidak bisa bergerak, dan sebagainya dan seterusnya.
Dan laporannya semuanya berjalan dengan baik dan lancar semuanya.
Tidak ada intervensi yang khusus kepada mereka.
Yang penting rukun, di bawahnya sebetulnya ada sikap menekan pihak lain gitu.
Tergantung kain, kalau yang kecil minimal 150.
Iya. Eh, tapi lu ngomong-ngomongin ini kan lu tahun depan kuliah nih. Lu gimana? Udah ada rencana mau main di luar atau masih mau di Indo-Indo aja?
Netizen. Enggak, saya waktu itu hanya cuman.
Tapi informasi yang beredar pada saat awal KPU menetapkan di 10 sampai 16 Oktober, kemudian ada permintaan dari beberapa partai politik untuk memundurkan ke 19 sampai 25 Oktober.
Tapi kan belum berkekuatan hukum tetap di MK.
Wujudnya misalnya ketika ada umat beragama yang ingin mendirikan rumah ibadah.
Yang akhir-akhir ini alhamdulillah meningkat naik.
Udah tau tau lah PJ SM lah tuh.
Kita merasa bahwa car free ini virusnya udah ke mana-mana ya.

Yang harus diperhatikan, jangan karena kita keasikan nih berfoto dan menikmati pemandangan.
Atau dengan BNPB terkait dengan bencana alamnya.
Nah, sekarang bagaimana masyarakat memahami itu?
Belinya rice paper sama jus.
Dan itu kemudian mereka diterapi.
Bener. Jadi kan ikut DBL gitu.
Dan kalau misalnya ini terjadi di lingkungan keluarga sendiri, di mana dikelilingi oleh yang harusnya dipercayai, yang harus menjaganya, apa?
Itu bisa memunculkan cedera.
Jadi suplai-suplai makanan ke Gaza ini mulai.
Sampai finishing sekitar 2-3 hari lah.
Dengan mengatakan bahwa pengujian menunjukkan bahwa iPhone itu menghasilkan terlalu banyak radiasi.
Yang kedua, permintaan pasar umpamanya 10 ton diberi oleh Bulog itu 25 atau 20 atau 25 ribu ton.
Dan yang kemudian punya kuasa setelah itu namanya Presiden Prabowo Subianto.
Kalau kita berjalan kaki terus menerus sampai usia tua bisa mencegah osteoartritis?
Buah durian mengandung berbagai macam nutrisi penting.
Tapi kalau misalnya ngomongin background keluarga berarti nggak ada yang atlet juga ya kak? Atau ada atlet?
Dibantu banyak kok untuk bisa menang ini.
Pokoknya jakon sendiri-sendiri.
Kalau saya paling minimal hanya jalan kaki saja.
Pak David, selama ini kan kita ketahui juga banyak musisi yang menggelar konser secara virtual begitu ya.
Kementerian Kesehatan menetapkan vaksin COVID-19 menjadi program imunisasi rutin berbayar mulai awal tahun 2021.
Digelar di Amphitheater, atraksi ini menceritakan kenangan perjalanan seorang gadis bernama Nara.
Tempat usungan mayat itu ada yang pakai lembu, ada yang pakai macan, binatang-binatang itu.
Banyak sekali kebutuhan-kebutuhan yang memang.
Sementara penjabat Gubernur DKI Jakarta, Heru Budi Hartono.
Apa apa saja dampak kesehatannya, dok?
Sejahtera, makmur, sentosa gitu ya.
Nah, kalau kita lihat dari sisi outdoor, kita ada alatnya seperti ini.
Yang dianggap tidak bisa melakukan revisi kok nggak tepat waktu.
Nah, depo itu kita bisa milih kontainer itu kayak belanja di supermarket lah ya.
Hampir buah manis tuh jarang-jarang tuh, Pak.
Pemimpin dunia berkumpul di Mesir dalam rangka COP27, COP untuk perubahan iklim.
Yang kedua, menurut saya data itu sendiri sampai hari ini beda-beda.
Karena kan memang namanya berkebutuhan khusus.
Serangan yang dilakukan pasukan pertahanan Israel IDL ke Gaza, Palestina.
Ini efektif juga ya untuk mencegah 2.5.
Oh, tapi orang tua juga berarti nggak basket berarti ya?
Di fase pancaroba ini kita kerap kali dihadapkan perubahan yang
Jadi itulah saya ambil sebagai peluang buat saya untuk impian itu bisa tercapai.
Gue lebih tahu apa yang pelatih pengen, dan akhirnya ya itu dikasih tanggung jawab sebagai pemain cadangan.
Bioregulation penting, regulasinya penting kita siapkan.
Dan melakukan kontak dekat dengan pihak berwenang Perancis.
Di sini juga ada specific culture gitu, tapi berhasil sama Will diracik sendiri supaya touch-nya tuh masih bisa relatable banget dengan ya seperti Tatiana bilang, kayak budaya anak-anak muda di sini.
Karena bisnis properti akan membaik.
Sikap-sikap misalnya menjaga kemajemukan.
Ya, karena seluruh organnya masih bisa berjalan sebagaimana mestinya.
Juicy, terus ketika dikunyah tuh langsung pecah.
Tapi juga dilakukan dalam sebuah ruangan yang disebut driving simulator.
Karena masyarakatnya tidak mau berdamai dengan jumlah itu.
Waktu itu kita menafsirkan market conduct.
Ternyata telah memiliki anak berusia 1,5 tahun.
Tiba-tiba.
Dan itu tidak memungkinkan untuk mengasuh karena perilakunya sudah tidak baik.
Dan biasanya tadi Anda juga sudah menyebut faktor utamanya adalah di produksi.
Yang di lock itu kalau anggaran kan rupiahnya.
Kemudian telinganya juga sampai hematom, hematom sampai gede gitu.
Ini berdasarkan bagaimana kejantanan digambarkan selama masa kecil mereka.
Justru ekspor kita terjadi penurunan.
Dengan beberapa tuduhan-tuduhan serius lainnya.
Sementara Kementerian Pemberdayaan Perempuan dan Perlindungan Anak menyatakan Indonesia darurat kekerasan seksual terhadap anak.
Ada tensi geopolitik di Timur Tengah dan juga di Ukraina.
Jadi sebetulnya kita nggak bisa melihat bahwa apakah sekolah yang homogen itu akan.
Memang Starlink ini juga diharapkan bisa mempercepat transformasi digital di Indonesia.
Dan membentuk kegiatan-kegiatan yang memfasilitasi para generasi muda tanah air.
Jalan bersama, siap maju bersama.
Sejak kapan sih gitu memutuskan untuk oke kita berdakwah gitu.
Kecil di Bandung gak lama-lama banget, kelas paling TK sampai SD kelas 2 udah balik ke Bali.
Dengan pendekatan perlindungan hak konstitusi.
Tapi tetap kita hajar juga.
Kasus pelanggaran market conduct tuh kayak apa gitu.
Menteri Perumahan Julie Collins mengatakan.
Jadi lebih ke gimana sih aku harus bisa menerima diriku sendiri gitu.
Banyak yang beli tuh sate jando.
Program-program Ibu yang Ibu janjikan.
Masak-masak apakah langkah yang mau diambil itu sudah tepat.
Tentu saja memang yang namanya anak itu harus dilindungi.

Program-program besar partai gitu.
Sehingga tidak menimbulkan kemacetan.
Di situlah kendalanya agak terlambat.
Dalam waktu dekat langsung.
Ada pergerakan-pergerakan dari sendi yang lain.
Ada juga yang alasan-alasannya demikian.
Maka sekarang istilah kami lurah pasar.
Sehingga atas dasar itulah pemerintah menetapkan berbayar untuk vaksin COVID-19 per 1 Januari.
Gue pernah nanya si Tirsa juga, si Tirsa kan di Unpar tuh kuliahnya tuh.
Award seperti itu. Wong kita itu.
Just what has been.
Apakah mereka pindah ke Partai Umat?
Lebih baik kalau diperlakukan seperti itu ya? Iya dong.
Jangan langsung di treatment.
Ratusan anak-anak sekolah dasar se-Surabaya mengikuti street soccer.
Lebih cermat dari keadaan yang ada.
Nah, lama-lama lama-lama sekarang kan zaman canggih, ada HP apa gitu.
Tetapi kami tetap menunggu nanti dari hasil penyelidikan.
Aduh, bunga mawar semua itu.
Kadang-kadang diagnosanya belum dapat.
Sebetulnya dalam hal ini istilahnya.
Meski termasuk hewan berbahaya, ular tidak dianjurkan untuk dibunuh.
Ya, karena polusi udara juga berkaitan dengan kematian dini dan kualitas hidup yang berkurang.
Berbeda dengan penyajian es lain yang menggunakan mangkuk, es teler kedai ini disajikan dengan gelas.
Sehingga untuk bisa mengatasi pandemi ini.
Tanggung jawab dari pilihan yang sudah, keputusan yang sudah saya pilih.
Tetapi juga tadi kembali menjaga ekonomi umat itu.
Akan terjadi kekurangan beras Januari, Februari yang akan datang.
Beberapa apartemen di mana propertinya tidak bisa melanjutkan pembangunan.
Ada yang lunak, ada juga yang keras dan cenderung dapat menyumbat liang telinga.
Lebih banyak, bahkan bisa berbeda-beda di setiap daerah tergantung pembuatnya.
Tapi kalau melihat apa yang terjadi di
Ya, waktu dia pindah, terus Ko Hasan bilang tetap mau ngelanjutin kan sampai lulus, masih mau tanggung jawab segala macem. Ko Hasan emang baik banget.
Majalah itu dulu. Waktu saya kecil, Pak Pika yang kasih tahu saya cara perbaiki papan surfing, cara ya nge-coach kita juga kayak.
Tapi yang pasti kan survei elektabilitas partai selama ini.
Bagian tak terpisahkan dari upaya kita.
Mereka justru yang akan rugi sendiri.
Yang paling masalah itu netizen aja sih.
Harga beras saat ini sudah mencapai rekor tertinggi dan pedagang beras juga sudah mengeluhkan harga beras yang terus naik ini.
Ya, supermoto lebih fun ya untuk hobi karena kombinasi antara motocross dan road race.
Bisa Anda lihat ini kita seperti benar-benar berjalan begitu.
Kasih sayang seorang ibu, Pak.
Kalau kita mengkonsumsinya dalam jumlah besar.
Di plumbingnya itu bisa ditaruh di antara sela-sela kontainer.
Sehat-sehat, Bu, ya, sampai nanti November berarti. Ya.
Pak Hamdan, tentunya ini kabar yang menggembirakan.
Saya juga panik lah kalau ngadepin seperti itu.
Yang kedua, loyalitas karena penyanderaan.
Tahu kan jodohnya dapet orang Chinese.
Penanganan penggunaan narkotika.
Dan minuman yang menarik tentunya.
Terjadi cicak versus buaya jilid 2.
Kalau kita lihat di Kabinet Pembangunan.
Akan disahkan oleh parlemen setelah berbulan-bulan negosiasi terhenti.
Mengalir dengan sendirinya seperti air yang mengalir.
Supaya serabi tidak gosong.
Perbedaan polusi udara di satu tempat dengan yang lain.
Kalau kita lihat pemetaannya untuk sikap masing masing fraksi.
Apalagi horornya, cara storytellingnya makin lama makin udah nggak kalah lah sebenarnya kayak sama film-film luar.
Apakah berarti akhirnya harus ngambil akhirnya?
Bangga karena bisa meneruskan tradisi yang sudah diwariskan.
Kan marah kan, tapi begitu.
Rata-rata, calon masinis yang akan mengoperasikan KA cepat sudah memiliki pengalaman lebih dari 10 tahun.
Rapor trotoar pada 2022 yang disampaikan Koalisi Pejalan Kaki menyatakan,
Dan memang kata sebuah studi yang studi di Universitas Stanford yang ini sangat-sangat terkenal, Indonesia.
Kalau menteri gimana, Bu? Kalau ada tawaran menteri gimana, Bu?
Ngayah itu apa namanya, ikut berpartisipasi dalam hal kegiatan-kegiatan.
Nah, setelah itu bertahun-tahun dan bertahap memang akhirnya Semenanjung Sinai kembali ke Mesir ya.
Tak hanya pencapaian di lintasan lari saja, di bidang akademis, Osha juga berhasil menyelesaikan studi S1 jurusan Arkeologi dari Universitas Gadjah Mada.
Masa tiba-tiba Bu Mega mempersilahkan Pak Jokowi.
Mental tuh bener-bener ini banget sih.
Dan saya berharap bahwa ya apa yang kita tunjukkan tentang Pak Prabowo.
Proses ini sangat penting agar kerupuk renyah dan mengembang sempurna.
Nah, itu pernah dibahas juga nggak?
Supermoto maupun trail bisa dibilang tidak ada perbedaan.
Atau enggak mereka-mereka yang udah punya nama gitu.
Ini cara pandang DNA manusia seluruh dunia lah gitu ya.
Dan punya saya scarf. Wow, singkat.
Wawan yang juga berprofesi sebagai masinis di PT KAI bercerita,
Dan secara psikologi itu paling tidak tidak menaikkan harga, tetapi menahan harga untuk tidak naik lagi.
Artinya nanti akan terjadi akumulasi efek kesehatan.
Urusan apa namanya calon dan ininya beda gitu ya Bu ya. Ya.
Kamu yang minoritas jangan itu.
Soalnya kan ke sini-kesini driver-driver yang lain udah pada aktif lagi semua.
Beras itu kebutuhan setahun 30 juta ton.
Itu apa yang gue persiapin gitu. Latihan kayak gimana yang gue lakuin, kan itu yang penting ya kan.
Desa Bubu merupakan salah satu daerah terisolir.
Kamis sore, Satreskrim Polsek Gubeng, Surabaya membekuk dua pelaku produsen dan pengedar uang palsu di wilayah Malang dan Surabaya.
Untuk mengurangi polusi udara dari segi.
Seminggu itu. Jadi kita nggak repot aja, nggak repot masak, nggak repot untuk belanja, kayak gitu.
Serpihan tulang ini disucikan dan dibentuk menyerupai tubuh manusia di atas kain putih.
Rampung direbus, kulit sapi dibakar menggunakan flame gun untuk memastikan bulu halus benar-benar. Ini taruh di air dingin ya, Bang.
Untuk memperkuat tim komunikasi di istana.
konversasi yang paling sukar untuk dilakukan
Gue ngerasa titik terendah dalam dunia basket.
Tanpa meminta bayaran sepeser pun.
Tentu akan tergantung pada apa yang terjadi di lapangan.
Sampai berdarah ini apa namanya?
Dan juga yang jelas aku excited banget.
Dan ada juga yang kecelakaan kecil.
Namun kalau kita ngelihat.
Oleh pemilik usaha, satu buah kerupuk yang telah digoreng dibanderol Rp600.
Akhirnya pasti kan pengen ya jadi pemain DBL All Star gitu, terus dapet tiket ke Amerika gitu ya.
Membakar ternak yang mati di lokasi bencana.
Kalau konsolidasi tetap itu berlapis-lapis. Apa nih kegiatannya? Hmm.
Ini tenggorokannya udah mulai gatel.
Bahkan kalau nanti Anda baca.
Oke, termasuk soal Perpu Pilkada juga akan diputuskan pada hari ini?
Publik menyoroti soal suara PSI yang beberapa hari ini melesat di penghitungan sementara KPU. Ledakan suara Partai Solidaritas Indonesia hingga 3,13% di real count.
Dan pagi ini menunya adalah tumis daging dan sayur capcay.
Warga Indonesia adalah warga yang paling malas berjalan kaki.
Keduanya dapat mempercepat detak jantung sehingga mempercepat penyebaran darah yang terkontaminasi bisa ular ke seluruh tubuh.
Ya, meskipun datanya belum dilansir ke publik secara terbuka sama sekali ya.
Ataupun juga melalui email di DJP online atau KPP pajak Direktorat Pajak.
Dan dalam sehari, bacang jando ini bisa laku terjual 400 sampai 500 porsi.
Ya, tantrum pada orang dewasa sendiri terdapat pemicunya.
Sejak 2022 seingat saya.
Perbatasan Rafah harus segera dibuka dan jeda kemanusiaan harus segera dilakukan.
Ada pakai yang pink-pink itu apa sih namanya? Iya, pancat Cina ada itunya. Ternyata jawabannya.
Ya, hal itu bisa jadi bagian dari diskusi atau apa namanya perspektif harus dikembangkan.
Tentunya soal topik-topik lain yang gak kalah seru ya Pak ya. Oke.
Karena material vulkanik yang sangat banyak kemarin itu kemudian melebar sampai ke area penambangan, kemudian area persawahan masyarakat.
Impian untuk masuk Olimpiade bukan angan belaka.
Desain halte ini pun unik karena dari jalanan, Skybridge halte terlihat seperti terowongan yang menggantung.
Gitu ya. Termasuk kalau kita lihat bunga tinggi ini kelihatan akan memancing Bank of Japan juga harus terpaksa menaikkan suku bunga mereka.
Main topik yang tadi disampaikan.
Senior-senior gue juga banyak yang jago dari angkatan tahun 2000 berapa gitu, emang jago-jago lulusannya yang udah sekarang udah pada nikah gitu.
Yang mematok harga di atas harga yang kita tetapkan.
Tapi bisa juga darurat non bencana.
Jadi sebetulnya berangkatnya dari mana?
Kami dengar bahwa KPU juga mempersiapkan.
Akan didatangkan juga atlet e-sport internasional.
Kita memikirkan, oke, kalau datanya nggak ada,
Bisa gue sambi dua-duanya kayak gitu.
Ratusan warga perwakilan dari 8 RW dan 47 RT berbaris rapi mengenakan atribut Betawi.
Saat mereka keluar gerbong, sang ilustrator langsung menyambanginya dan memberi hadiah hasil sketsa.
Di antara Pak Jokowi dengan Golkar gitu.
Tentu dengan segala macam keterbatasan ya.
Tetapi saya nggak tahu apakah karena situasinya nggak memungkinkan dia cuma bersilaturahmi Lebaran.
Dan sebenarnya seperti apa sih Pak prosedur dari Bulog? Tadi Bapak katakan.
Lalu kemudian juga ada alasan kedua.
Khususnya walaupun Skotlandia terpisah.
Perubahan iklim ini tidak hanya berhubungan dengan peningkatan suhu. Bumi merupakan sebuah sistem yang kompleks dan dampak perubahan iklim juga.
Ya pokoknya beberapa tahun kemudian dikontak lah, disamperin gitu.
Dengan udara Indonesia nggak gampang-gampang sekali untuk dia putih begini.
Lewat angin boleh, lewat air boleh, lewat tanah juga boleh.
Karena ya mudah-mudahan bisa hijau juga.
Nah, yang penting juga adalah karena mereka udah dapet cucu.
Minuman ini tidak mengandung alkohol sama sekali loh.
Kalau nggak tahu artinya, semua.
Kedua belah pihak memang harus duduk.
Karena kan pada saat dia beli harga murah.
Kalau KPPA mencatat ada 11.000.
Dan pihak Transjakarta berharap bahwa kebijakan ini bisa menekan mobilisasi warga guna memutus rantai penyebaran COVID-19.
Sandi ini pengen pindah ke katakanlah P3.
Dengan mewujudkan pangan yang berdaulat dan mandiri.
Dan di warung, kerupuk dijual Rp1.000 per buah.
Terus mengepul pada Kamis pagi, seiring dengan meningkatnya permintaan arang di Kabupaten Tuban.
Ini telah berjalan di Australia selama lebih dari satu dekade.
Maksudnya we need to keep it clean. Karena dia putih kan.
Untuk menerapkan kebijaksanaan dan keadilan dalam setiap keputusan perkara yang kami ajukan.
Masih ada yang menjawab di atas 50%.
Hubungannya juga solid gitu.
Ya udah, itu aja saya pelajari.
Terutama pesantren-pesantren yang mempertahankan kutubut turath ya.
Dan penyebaran Islam kala itu.
Terus asistennya juga Mas Koko nge-push gue buat
Dibangun akselerasi lebih signifikan.
Sehingga agama Hindu itu adalah agama yang disebut dengan agama Atmanastuti.
Jadi artinya jangan merasa ya.
dan perkembangan penyaluran kredit periode agustus dua ribu dua puluh tiga
Ada Wakil Ketua Komisi 2 DPR Saan Mustopa dan Komisioner KPU Idam Holik.
Lu ada pantun sedikit sambutan untuk orang Ada.
Setiap kali panen, kebun anggur seluas 1 hektar ini selalu ramai dengan wisatawan.
Kemudian kita juga bisa melaporkan ke Kemdikbud melalui nomor telepon, email
Campur air mungkin 100 lebih masih gitu ya.
Dan apa yang berasal dari air akan kembali ke air.
Asap putih dari pabrik arang batok kelapa di Gunung Panggung, Kelurahan Gedongomo, Kecamatan Semanding,
Gitu kan untuk istilahnya buat ngembangin.
Laga ini diwarnai dua kartu merah dan dua gol bola mati.
Jadi Rp20.000. Meriah banget. Jadi ada sayurnya, terus sama yang istimewa ada ini.
Untuk masa depan anaknya, apakah bisa digabungkan tuntutan restitusinya?
Nah, itu juga kemudian soal soal loyalitas, kesetiaan, kepercayaan, kehormatan itu selalu kita berikan kepada kader-kader yang baru.
Jero entah itu sebagai setingkat lebih.
Sekali pabrik yang mencemar ya.
Dan substitusi impor melalui peningkatan penggunaan produksi dalam negeri.
Padahal sebetulnya vaksinasi tujuannya juga untuk masyarakat juga begitu ya Pak Ganjar ya?
Emang ciri khas juga kayaknya sih orang Indonesia juga makan.
Yaitu pertama bernama Praraga.
Mereka yang paling penting.
Meskipun terjadi penurunan demokrasi.
Ya masih tetap berkecimpung lah di bola.
Zaman sekarang anak-anak muda di tanah air dan di seluruh dunia itu lebih mempunyai.
Jangan-jangan kecewa nggak dikasih apa-apa gitu.
Seringkali memang kejadian kebakaran bukan hanya kali ini saja.
Jadi ada sebuah ikon juga di daerah ini ya Pak.
Tidak ada perkelahian dan tidak ada pembobolan penjara.
Atau dengan kata lain membantu deeskalasi ketegangan saat ini?
Nah, itulah yang sekarang kita siapkan lebih teliti lagi begitu.
Anak-anak kita sangat cerdas untuk menemukan itu.
Ya, secara kami yang awalnya di konvensional itu lebih banyak mengandalkan untuk penglihatan sinyal itu ada di luar.
Tetapi olahraga menjadi bagian penting dari.
Tetapi sekali lagi penguasa sudah berpindah ke tangan Prabowo atau orang lain.
Pertama, melaksanakan one way sampai pemendingan daerah Malangbong.
Memang kalau kita lihat pertama pemilu ini dari tahun ke tahun selalu positif bagi pasar Indonesia ya. 99, 2004, 2009, 14, 19 gitu ya. Tahun 2009.
Ini ada, ini momen yang waktu mengikuti seri kejuaraan dunia.
Yang pertama itu yang namanya polusi hyperlokal.
Total berat keseluruhan mencapai 20 kg.
Terima kasih, Mas Suryanto.
Kemudian juga pakaian anak-anak dan juga susu.
Negeri kita luas, negeri kita subur.
Kan di dalam sistem lapas pengamanan itu kan tentu ada ya.
Merah ini sebagai simbol api, kemudian yang hitam ini simbol air dan putih.
Selain mungkin dia nanti kayak misalnya tadi Bapak bilang.
Kemudian yang sudah berkomunikasi.
Ide menjual kuliner serba stroberi ini berawal karena ingin memanfaatkan.
Dan Ketua Demokrat Jawa Timur.
Sama, itu baru HOK.
Maksudnya nggak disengaja juga.
Jadi cuma 5 orang satu sesi, habis gitu berapa orang lagi.
Dari bahan logam hingga yang elektrik. Kalau kita pakai alat, bisa saja.
Tidak pernah ada pengecekan kabel listrik.
Pecak ikan tawes menjadi menu andalan dan favorit peserta.
Ke Jakarta. Yang intinya dikarenakan volume kendaraan naik, berarti kami melakukan beberapa CB. Di antaranya.
Masa ada teman dipukulin terus kita diam. Saya deket gitu.
Ada dugaan pemerasan dalam jabatan, ada gratifikasi, dan tindak TPPU yang menjerat.
Adalah bukan reksadana yang berpenghasilan tetap.
Makanan sangat dibutuhkan di samping obat-obatan ya.
Itu yang lu pakai baju 3x3 yang rambut lu pendek tuh kapan tuh?
Dia pemenang tidak sempurna dari pertarungan yang sekarang.
Ya itu memang karena saya berkomunikasi atau kemudian mendengar dari teman teman fraksi P3 di DPR.
Iya, jadi ini berdasarkan riset juga.
Dengan dukungan dari Partai Hijau, Senat, dan DPR.
Tapi kerukunan umat beragama yang ada di daerah Karet ini.
Nah, kalau dari Nafasnya sendiri kita ngelihat polusi udara sebagai bukan cuma masalah environmental tapi masalah kesehatan.
Pengunjung dikenakan biaya sewa sebesar Rp50.000.
Karena kami percaya dalam pandangan kami bahwa kami hidup ini mengenal ada tiga hutang yang kami harus selesaikan.
Selanjutnya, perbedaan juga ada di bagian roda dan ban yang digunakan.
Aktivitas untuk memberi makan hewan-hewan.
Wow, padahal ini harusnya kita sudah melewati.
Pasalnya, basic mereka adalah pemain sepak bola atau futsal.
Beragam fauna dapat ditemui di desa di kaki Gunung Rinjani ini.
Di sini ada ribuan koleksi barang antik.
Tapi ya udah kayak terus nggak tahu tiba-tiba banget aku mikir.
Udah biasa sih, emang.
Saya ya berusaha gitu, walaupun hanya buruh tani.
Ia mengatakan timbulnya gejala benar-benar.
Dan itu makanya tidak boleh rubah itu.
And it's very interesting to us, for me to see things like that.
Cuma lagi-lagi undang-undang ini ya kurang begitu kuat untuk bisa diimplementasikan.
Akan berulang terus setiap waktu begitu.
Karena sekarang sudah berubah.
Jadi apa? Artinya bahwa kita bernegosiasi dengan pemasok-pemasok cabai misalnya dari daerah-daerah yang lain yang memang harganya terjangkau gitu kan.
Ternyata kita bisa gitu jaga tanggung jawab itu.
Dan itu sangat-sangat berat buat saya gitu.
Tahun tuh palingnya udah ada pemanggilannya yang kayak latihan seminggu sekali di weekend doang gitu. Itu.
Biasanya Terus dadanya.
Adalah bagaimana minyak goreng.
Karena proses penghitungan suara KPU masih berlangsung.
Persiapan kita nanti masuk kepada.
Perluasan jangkauan layanan, redundansi jaringan, dan atau peningkatan kualitas layanan atau quality of service.
Dan juga kita edukasi sesama para pengendara.
Karena kita sebagai orang Bali pastinya bangga ya karena ada tradisi budaya.
Pertama dari lintasan yang dilalui.
Melukat diakhiri dengan upacara pemberkatan.
Konflik kepentingan yang sangat tegas.
Internasional. Teddy Putrama.
Kurang lebih itu kalau melihatnya Anies hari ini berpidato berpanjang-panjang.
Biasanya dari 10 kg jengkol ada setengah kilogram jengkol yang akan diolah menjadi kopi jengkol.
Kedua, konon resep leluhur ini bisa memberikan aroma berbeda pada olahan kacang kedelai.
Profesor Yulianto Listiawan menyatakan banyak hal yang bisa dilakukan untuk menjaga warna dan kesehatan rambut.
Karena kan pendapat mereka nggak mempengaruhi hidup saya juga.
Dan yang sering ditemukan sekarang ini lonjakan-lonjakan keluhan ISPA, asma yang tidak terkontrol.
Memastikan bahwa memang harga vaksin nanti, kita belum mendapatkan informasi berapa rataan harga vaksin ya.
Karenanya, cocok digunakan dalam operasi militer.
Lagi banyak yang ngehujat tuh potong lah kayak preman terminal ya kan.
Sekali lagi kepada seluruh pejabat.
Belum berkekuatan hukum yang tetap.
Pihaknya mengetahui keputusan Perancis.
Dan ini tidak mengganggu pelayanan publik.
Terus yang kedua kita perlu memasok alternatif.
Nah, di situlah mudah-mudahan kita.
Ternyata keenam anak ini udah kecanduan dan sering nonton bareng.
Apalagi teknologi tambahan ini ada kemungkinan untuk mengeluarkan ozon yang juga berbahaya kepada kesehatan kita.
Telah melakukan segala upaya untuk mengurangi tingkat pencemaran udara di Jakarta.
Apa pun yang kita lakukan di sini harus kita.

Segala penanganan ini tidak akan dapat berjalan.
Artinya mungkin karena seringkalinya infeksi, tubuhnya harus melawan infeksi, akhirnya yang harusnya digunakan untuk tumbuh kembang itu jadi terhalang.
Dua orang korban yang mengalami luka berat.
Kalau kita kalikan 100 aja, 11.000 itu udah 100.
Itu kalau kami analisa dari berbagai fakta di lapangan ya, itu ternyata multifaktor.
Itu keren banget sih. Itu di Kopi Chuseon di Bekasi waktu itu yang NCT.
Jangan-jangan dia akan menimbun harapan-harapan kita dengan kecemasan yang dia munculkan. Nah.
Atau justru akan keep
Benar-benar dikadalin lah gitu, kira-kira itu.
PT KCC sendiri menargetkan dalam waktu 2 tahun ke depan, pengoperasian kereta cepat Whoosh sepenuhnya akan dilakukan oleh sumber daya manusia asal Indonesia.
Atau pelaku usaha sektor keuangan.
Kayak 1,3 miliar data.
Sebelum membagikannya secara online.
Jadi aku pun tuh literally nggak ngapa-ngapain, basketan doang aja tiap hari pagi, sore, siang, malam.
Dan sebagainya. Ada juga namanya.
Tentang pelaporan pengendalian emisi gas buang industri di DKI Jakarta, Jawa Barat, dan Banten.
Dari status itu apa yang harus diperbuat oleh masyarakat?
Mulai naik ke atas dan kemudian top off, itu ada penjualan yang mesti diikuti ya.
Tapi beneran orangnya yang mukul Bapak, Pak? Ya.
Untuk memutuskan mengikuti audisi debut menjadi seorang idol?
Gitu. Karena aku yakin maksudnya nggak banyak orang yang seberuntung aku gitu istilahnya. Oh.
Komunitas Islam, negara-negara Muslim.
Mungkin 50 sekian gitu ya. Tidak.
Sebenarnya kita melihat nih pengunduran dirinya ini terdengarnya tidak baru-baru saja ya.
Maka bisa naik kurang lebih 150% lah ya, lebih sedikit gitu.
Muslim yang berada di Pulau Bali sebagai pulau dengan mayoritas masyarakatnya beragama Hindu.
Nantinya DKI Jakarta sendiri masih memiliki kedudukan sebagai pusat perekonomian nasional dan juga kota global.
Nah, bisa cerita sedikit mengenai Nafas Indonesia itu apa?
Untuk membuat kue egg roll dari buah sukun ini agak rumit. Pertama saya mencampur adonan dari mulai tepung buah.
Dan juga semoga masyarakat juga semakin aware ya pentingnya berjalan kaki.
Jadi sejak abad 16 bahkan.
Oh, ini halal kok, oh ini aman kok, ini prakteknya yang sudah berjalan kok, kamu masih ragu?
Pemerintah sempat menyatakan pembenahan sanitasi menjadi fokus pembangunan di wilayah Gang Venus.
Di pinggirnya agar nanti kulitnya itu terpasang di beduk dengan kencang.
Untuk melihat semua sistem kabel kelistrikan di seluruh Indonesia.
Edukasi kepada orang tua di pedesaan menurut saya penting ya.
Itu September ini juga.
Anak-anaknya juga enak kayak gitu.
Di pergelangannya, otot pergelangannya. Kan gini-gini ya. Dibuntelin di pergelangan supaya dia nahan.
Profesor Yulianto juga menyarankan untuk membiarkan warna rambut asli dibandingkan mengecat rambut untuk menghindari iritasi. Wida Subianto, Aga Dipa, Surabaya, Jawa Timur.
Saya tunjukin ini adalah Skybridge-nya. Indah sekali bukan ya, ini jadi background fotonya.
Para dahe berayun dengan santainya meski tanpa alat pengaman.
Putusan-putusan yang menyatakan penyelenggara pemilu itu bersalah secara etik.
Nggak tahu sebenarnya itu pelanggaran aturan conduct.
Sandi itu justru dihilangkan dalam konteks bagaimana pengaruh dan dominasinya di.
Kemudian Oktober 2017, Bupati Nganjuk Taufikur Rahman menjadi tersangka dalam kasus jual beli jabatan, gratifikasi, dan tindak pidana pencucian uang atau TPPU.

Ya, terima kasih.
Ya, tentunya perlu kolaborasi.
Have you ever talked to an Australian and you're overseas before you
Aku ngefans sama IU tuh dari 2008. Dari zamannya dia debut banget waktu itu kan ketika dia belum terkenal.
Perendaman juga akan menghilangkan lendir yang menempel pada kulit sapi.
Waktu masih Hindia Belanda.
Dolar dan mendorong bisnis lain untuk berhenti menggunakan aplikasi.
Mereka berjalan kaki didampingi Trune dengan membawa benda-benda suci yang disakralkan atau pratima.
Jadi apakah benar Sandi memang sejak lama sudah tidak berperan aktif untuk kerja-kerja partai atau seperti apa?
Tapi rujak yang satu ini berbeda nih dari rujak pada umumnya yang berbahan utama buah.
Minggu depan Dita ada di Jakarta. Kita lihat.
Seperti harganya tidak stabil karena mulai banyaknya kompetitor yang bersaing harga dan pemasaran yang tidak tersalurkan.
Sudah tahu ini sudah diwariskan kepada Raja Charles III.
BBT itu bahan baku tebu.
Mengingat program tersebut seharusnya ditujukan untuk mereka yang kurang mampu secara ekonomi.
Partai kemarin kan juga mengusulkan ya, Mas ya.
Harga satu buah durian dibanderol dengan harga mulai Rp20.000 hingga Rp110.000.
Pak, berarti dengan kondisi tadi Bapak katakan panen.
Karena stok di konsumen apa namanya itu di minyak sawit kita di dalam negeri juga tidak terlalu jauh turunnya.
Contoh success story-nya gitu ya.
Dan kita sudah ada networknya di Bandung, di Surabaya, di Jogja, Malang, Semarang, dan di Bali.
Melindungi Israel seperti Amerika Serikat.
Merundingkan mereka, ayo kita berdiri sama-sama, itu wajar kan?
Pemerintah membentuk Badan Pangan Nasional.
Masih mempunyai stok, masih ada yang mau panen.
Lembu dan badai kemudian diarak menuju lokasi pembakaran.
Saya kurang lebih setuju dengan apa yang Ibu Alex bilang ya.
Istilahnya kayak misalnya filmnya Joko Anwar, Tanah Jahanam, Perempuan Tanah Jahanam itu kan ada kayak semacam ada Jawanya.
Ini gue diceritain pas gue wawancara.
Atau 3.000 ton per hari loh, Mas.
Ada Kak Karen, Kak Dita, Agustin Gradita.
Dan wisata ramah lingkungan seperti lintasan downhill untuk sepeda gunung.
Untuk digodok dan dibahas bersama-sama.
Jadi ini sebenarnya sesuatu yang menjadi bagian dari kemanusiaan itu sendiri. Nah, cuman serunya sekarang karena ada ketersambungan lewat teknologi.
Oh harus, kalau optimisme itu tidak bisa ditawar.
Terus gue ngeliat dulu lebih rame gitu Jember.
Dia harus tahan dulu, akan ada holding period propertinya.
Jika sudah tidak lagi memenuhi syarat,
Tapi yang namanya anak kecil ya, kadang orang tua ngajarin apa, kita pengennya apa gitu kan.
Oke, jadi akan ada konseling terhadap para siswa ini ya untuk menghilangkan trauma yang mereka rasakan.
Gitu loh. Bener ya, orang tuh customer tuh bisa lihat loh, Mbak, mana yang benar-benar antusias ke K-pop.
Kemudian paslon 1 Anies Mohaimin menang di dua provinsi.
Pemain-pemain itu kita itu di-treat dengan itu.
Badan Pangan harus punya kalkulasi yang bagus ya.
Apa namanya, tidak bisa ditagihkan ya untuk Kementerian Kesehatan.
Sekaligus sebetulnya ini membuktikan bahwa kritik-kritik itu sahih.
Tinggal seperti kita mengecat kayak ganti cat mobil gitu kan.
Bisa mengecek laman website cekbantuanstb.kominfo.go.id.
Dan harus langsung segera diangkat minyak dingin.
Yang pastiin ketemu sama pasangan yang memang satu visi.
Segar dan kaya rempah.
Dan itu terjadi di kawasan Duku Atas Kolong Kendal yang ada Citayam Fashion Week.
Tapi di waktu yang sama mungkin ada alasan yang masuk akal kenapa orang itu juga malas ya jalan kaki.
Dan kami titipkan semua ini kepada Mahkamah Konstitusi.
Kesiapan itu berarti juga harus menguasai teknologi penanggulangan bencana.
Saat ini di pasaran harga buah sukun per kilogramnya mencapai Rp20.000.
Nah, kalau berbicara soal partisipasi itu.
Nah, yang melaporkan biasanya apakah anaknya itu sendiri?
Jadi memang ada beberapa yang harus ditelaah lagi lebih jauh.
Ada tugas besar tentu bagi kami untuk kemudian.
Gitu. Dengan memuncaknya kasus COVID-19 di awal Juli, Igustianus Zaldi, pemilik usaha catering, melihat
Apa dampak positif dan negatifnya.
Terus kemudian ada yang itu tadi pertanyaan efek samping.
Karena ini terlalu kuat gitu.
Proses perebusan dilakukan di kuali besar ini.
Namanya nggak jauh dari kedua nama itu.
Penggunaan institusi negara untuk memenangkan salah satu calon.
Ya, dan ini masjid satu-satunya bersejarah di kota Tangerang.
Peran relawan pecinta satwa ini membuat peternak di daerah rawan tak ragu untuk mengungsi.
Jadi upayanya adalah menumbuhkan ini praktek beragama yang moderat.
Tak hanya persoalan minyak, kini stok beras ikutan menipis.
Banyak pihak menjadi bagian penting untuk.
Indra itu adalah dewa perang.
Yang pertama adalah 2,3 juta honorer, datanya masih belum diverifikasi.
Dan saya juga terus mendorong agar Dita lebih banyak dikenal lagi di tanah air dengan mengajak Dita datang kembali ke tanah air dengan melakukan show, kemudian melakukan temu fansnya.
Aku kan lagi main ke sini gitu, kayak nggak mau kehilangan momen aja gitu kan.
Jadi jumlah laporan yang meningkat. Laporan.
Selain rumah warga mulai dibangun permanen, lorong-lorong yang sebelumnya tidak disinari matahari.
Gue Australia, 2009 Australia juga. 2008 tuh gue sama si Lagi.
Menjadi bagian penting bagi kita.
Kalau memang itu di kondisi yang nggak bagus.
Karena ukuran beduk yang besar dan berat.
Terutama di titik-titik terakhir mereka dilihat oleh warga atau saksi.
Jadi kita akumulasi beli di 1225 sampai.
Menurut Mas Ep, resistensi di Golkar nggak akan tinggi ya kalau Pak Jokowi masuk dan mengambil alih?
Cost of living crisis itu berdampak pada banyak orang.
Jadi sebenarnya along the way banyak banget perubahan yang terjadi juga gitu.
Semua pengajuan anggaran untuk mengurangi tekanan biaya hidup.
Biarpun bunga relatif tinggi.
Karena Sandiaga Uno pindah dari satu partai politik yang besar, runner up di Pileg 2019 ke partai politik yang menjadi juru kunci di 2019.
Jadi masalah kita bersama ya, Mbak Desi.
Yang diberikan periode kampanyenya.
Berarti nanti akan bertahap seperti itu ya.
Supaya semuanya antusias begitu ya.
Berkumpul lagi untuk memperkuat diri lagi.
Kepada Mas Anies dan Gus Muhaimin.
Keutuhan negara kesatuan Republik Indonesia ini.
Itu sekarang jauh menurun dan menjadi lebih baik.
Cuman udah beberapa kayak ada regulasinya yang jadi kayak dibolehin gitu lah.
Nah, asam jengkolat ini apabila terlalu banyak di dalam tubuh manusia, ya, nanti dia akan membentuk
Memang karakternya memang dalam hal ini defensif itu karakter Amerika Serikat dalam beberapa waktu terakhir pun tidak pernah.
enak gitu loh kalau buat dibaca
Punya 4 kontainer yang 40 feet.
Kita tahu memiliki resiko penurunan efikasi vaksin.
Atau Sulawesi Utara mayoritasnya.
Sebelum Ramadan nih kita banyak utang ya.
Jadi bagaimana? Anda tertarik menjadi perajin balai bambu?
Iya, lu WU kan kalah mulu biasanya tuh mau WU.
Lewat angin boleh, lewat air boleh, lewat tanah juga boleh.
Selain toko-toko buku yang lain.
Enggak, lu kan setuju atau nggak setuju Michelle akan pilih Leonita dibanding Audi untuk tembak last shot. Setuju atau nggak setuju?
Karena dianggap mau sama mau ada hubungan transaksional, sehingga ini dianggap sebagai sebuah keputusan bersama dan bukan merupakan kejahatan.
Kemudian jelas tetap bahwa yang boleh di dalam tempat-tempat umum itu maupun yang di dalam transportasi harus orang yang negatif.
Kita tidak hanya menghadapi ISPA-ISPA.
Dukungan sepenuh jika seorang.
Karena artinya mereka tidak mengikuti ketentuan pemerintah.
tetapi juga logistik atau ransum yang memadai.
Salah satu penumpang membuka emergency exit atau pintu keluar darurat saat pesawat masih terbang di ketinggian 700 meter.
Otomatis tidak akan dilakukan penyelamatan ya.
Komisi 9 memantau kebijakan pemerintah seperti apa?
Jadi karena olahraga dan aktivitas fisik itu.
Terjadi pada kita saat kita ada kelengahan di sana.
Oleh karena itu pertimbangannya pemerintah tentunya tetap menjamin khususnya.
Jadi artinya mereka tidak bisa masuk ke sini sementara.
Dari segi keamanan, kereta cepat Jakarta-Bandung juga didesain untuk dikondisikan atau dioperasikan untuk berbagai iklim.
Tapi apa yang bisa kalian perbuat?
Dr. Adib Kumaydi, spesialis ortopedi dan traumatologi.
Dan ini adalah malam terakhir tidur di luar.
Jadi utangnya sendiri mencapai 7,55 miliar.
Atau perimbangan kekuatan di antara Jokowi dengan Prabowo.
Kemungkinan lain yang menjadi penyebab terdamparnya paus sperma ini.
Tapi sampai sekarang ini CLS yang akademi yang kecil kecilnya juga masih pada jalan ya?
Kalau memang mereka melihat salah satu saya bagian yang baik.
Selama Usaba Sambah, mereka melaksanakan serangkaian upacara satu bulan lamanya.
Tapi ini kayak pas lihat langsung juga ternyata serem.
Dibeliin. Ditanggung sama sahabat. Jadi waktu itu sama
Apa yang terjadi di lapangan.
Terus-menerus mendukung kemerdekaan Namibia.
Sehingga pemerintah itu sebenarnya harus menyiapkan pupuk.
Kalau perlu pemerintah itu datang ke desa-desa memberikan edukasi, pelatihan.
Saya juga nggak tahu tiba-tiba kok pada lari ke dalam gitu.
Oke, jadi artinya sistem yang dibentuk ini dibuat secara otonom gitu ya.
Pemprov Jawa Timur itu sudah
Tapi berkembang begitu pesat hingga sekarang menjadi tempat berkumpulnya gedung-gedung tinggi.
Karena Arif Hidayat tuh kalau ditempatkan di mana aja, insya Allah bermanfaat gitu.
Jadi ketika misalnya orang melarang orang beribadah, kalau secara hukum sebenarnya agak-agak.
Aktivis HAM Haris Ansar membantah jika isu pelanggaran HAM adalah isu 5 tahunan menjelang pemilu.
Pelan-pelan diaduk, dibalik, diaduk, dibalik.
Ya bisa juga sih diartiin segitu. Bisa juga.
Ya sudah langganan, sudah lama sekali gitu loh.
Untuk lingkungan persahabatan, rumah sakit persahabatan.
Menjalin silaturahim antar warga Kukusan dan juga untuk mengangkat kembali tradisi masyarakat Betawi yang sempat hilang.
Kayak cup sleeve event tuh para fansnya tuh heboh banget, ngedekor semuanya.
Jadi ngapain bikin masjid gitu.
Gue bilang kan kalau Audi kan kemarin Semarang asli kan.
Lewat kegiatan ini, diharapkan anak-anak dapat memiliki kegiatan positif saat libur sekolah.
3 menit untuk lepas sepatu kan.
Terus promosi menu alternatif itu Mas ya, kita mempromosikan kepada pelanggan agar tidak tergantung.
Ya, kalau katanya dokter kalau mau disembuhin harus ngambil otot yang lain. Jadi dari bawahnya pergelangan ini disambung ke sini.
Terima kasih sekali lagi untuk waktunya, Dita Karang, Personal Secret Number.
Ya. Ini gue udah kangen, nanti gue kangen pantun-pantunan nih.
Dan mengusung semangat Indonesia Incorporated.
Hematomnya, kemudian semprot, kemudian antibiotik.
Terutama di ruas atau di daerah Jawa Tengah, Jawa Barat ini ada potensi hujan lebat di saat menjelang Lebaran atau di saat fase mudik.
Terbaru tadi kita dengar juga Pak Luhut menyiapkan sejumlah langkah ya.
Jangan lupa untuk terus menyaksikan informasi menarik dan banyak diperbincangkan lainnya di Mata Viral ya.
Inilah untuk kedua kali Melody melukat di Bali.
Bisa diikuti awan panas guguran yang cukup intens, intensitasnya cukup besar.
Tanggal 25 bulan ini kan.
Ini belum tentu merupakan perlindungan.
Nggak ketemu sama penyakit misalnya malaria.
Didiemin, terus diaduk-aduk.
Ia mengaku terpaksa menaikkan harga jual lantaran harga bahan baku kue masih tinggi. Iya ya.
Karena buah durian yang dijual merupakan buah durian masak pohon.
Pancoran yang airnya berasal dari disebut dengan kelebutan.
Itu dirasa masih kurang begitu, Bu Alex?
Karena seperti beras, kan beras bukan satu macam.
Partai Hijau mengatakan mereka mendukung undang-undang itu.
lebih susah minta waktunya mas epp ketimbang waktunya menteri
Oh enggak, kapan hari sempat seleksi, tapi sekarang udah enggak. Udah ada ya? PON.
Contohnya misalnya dalam satu keluarga, pelakunya bisa jadi ayah angkat.
Ada tiga kelompok dahe yang bertugas melakukan nuur menuju Bukit Kangin.
Karena saya mencoba menggunakan benchmarking itu dengan JISDES ya.
Secara ekonomi dan kemandirian.
Teman saya lainnya, silakan memperkenalkan diri kalian masing-masing.
Cabai itu hanya kita harusnya mengatur.
Selamat datang di Kota Bogor, kota hujan yang juga mendapat julukan Kota Seribu Angkot.
Tapi jangan lama-lama, nanti kerupuk akan berubah warna menjadi kuning dan tidak garing sempurna.
Indonesia sudah memiliki Sport Development Index.
Tidak bisa memperoleh akta kelahiran.
The delivery driver, and we complain so much time about.
Dari segi kebijakan masih banyak yang harus dilengkapi.
Instruktur awak kabin salah satu maskapai penerbangan di Indonesia.
Iya, jadi catatan kami juga menunjukkan bahwa 3 tahun terakhir angka kekerasan seksual pada anak itu meningkat pesat.
Apalagi untuk pemakaian orang yang lain juga.
Nah, dari 2019 itu mungkin konsisten tadi.
Rumah dari susunan batu air dengan beratapkan rumbia ini.
Karena untuk keluarga di kampung.
Jadi di tempat saya ada 4 eselon 1.
Kira kira solusi yang paling efektif bagi pemerintah untuk mengatasinya ini seperti apa?
Karena saya lihat sendiri, karena di sini kan ada kebun sayur hidroponik, sudah saya tahu sendiri.
Jokowi adalah presiden yang mempraktekkan nepotisme dengan terang benderang.
Saya balik lagi ke Cimaja ya, ke kampung halaman.
Asmanya jadi makin kambuh, tidak terkontrol.
Gue sempet ke William Jones, gue sempet berapa bulan tuh ya.
Ketika seorang ekonom dari BNI memberitahu saya.
Itu saya kira itu juga bisa menggambarkan sebenarnya.
Hanya harus diperuntukkan tes PCR cepat.
Presiden Jokowi pernah dalam satu sesi kemudian juga pernah menyampaikan ada upaya untuk memperkuat pemberantasan korupsi di tanah air.
Namun tidak ada bukti iPhone 12 tidak memenuhi standar Australia.
Berarti itu Kak ya? 2008, 2009, benar. Oke. Nah, itu Kak, itu ngomong-ngomong masukin ke SMA 2 itu tuh SMA-nya SMA basket atau emang pas kakak masuk udah jago tuh tim? Nah, itu.
Kemudian dipotong kecil-kecil dan dicampur dengan sayur kangkung dan mentimun yang telah diiris untuk memberikan rasa segar.
Vote for, if they say vote yes, to include the Aboriginal people in, giving them part of their heritage.

Bagaimana? Tertarik berbisnis kudapan manis berwadah buah asli?
Data pribadi kemudian dijual.
Menu pertama, jengkol lada hitam.
Ternaknya. Bantuan rumput Darto bersinergi dengan bantuan lainnya. Pengangkutan dari
Dengan cekatan Anjas memotong daun pandan.
Sebelum ditetapkan sebagai masjid.
Tapi mereka disebar untuk melakukan proses pencarian.
Kalau problem etik ini kan di dalam salah satu pertimbangan kita PP.
Misalnya disuruh kerja untuk kegiatan kemanusiaan.
Kayaknya hidup mati di CLS terus nih dari 2013 akhirnya.
Sebagai kepala negara Anda memayungi semua.
Kelihatan dengan komposisi konstelasi yang ada.
Karena kalau kita kuat ya kita nggak akan apa namanya mudah berganti keyakinan kan.
Mungkin bisa dikonfirmasi kebenarannya, Pak, karena kalau memang demikian,
lebih dikit berapa dua puluh dua dua puluh tiga dua puluh empat dua puluh lima
Jadi memang masih sangat berfluktuasi kalau kita lihat sejak awal Desember.
Mengapa kemudian masyarakat terlihat justru antusias untuk ikut vaksinasi?
Air purifier yang kecil-kecil di meja nggak bakal menjalan.
Nah itu habis itu kan ditolong dia ke ruang ganti itu.
Tentunya banyak strategi yang sudah diambil oleh DJP.
jika kamu tidak memberikan sesuatu uang atau tambahan foto atau tambahan video
Ya, semua stasiun KCJB juga terintegrasi dengan berbagai moda angkutan transportasi.
Durian varietas luar negeri juga tumbuh subur dan berbuah lebat.
Konsep desain ini terinspirasi dari kisah berdirinya kota Jakarta.
Dengan Syarif Mekah misalnya.
Sejak tinggal di rusun pada 2017, Sundari pun mengaku kerap mengalami sesak napas.
Itu kan kalau misalnya di sana biasa, tapi kalau di sini kan masih belum biasa.
Diiringi musik gambang kromong, warga tampak asyik menikmati momen silaturahmi sambil menyantap beragam makanan yang ada.
Aduh, ini gara-gara pertanyaan ini jadi takut next pertanyaan apa?
Kalau di rumah biasanya main sepak bola, terus ada ekstrakurikuler basket nih kayaknya.
Bahan utama yang dipakai untuk pembuatan sate kakul ini adalah siput atau bekicot.
Pemasangan tumpang bagian atas bade adalah proses tersulit.
Saya balas aja ya, kalau saya nggak ada di dunia ini ya bagus, saya nggak bisa baca komen kamu gitu.
Dari senam, macam-macam itu.
Nah, HET ini untuk menjaga konsumen.
Rasanya jauh berbeda dengan lemper yang biasanya cenderung manis ya.
Ya. Tapi ternyata polusi udara pun juga ikut berkontribusi menyebabkan angka TB-nya, infeksi TB baru jadi makin berkembang.
Kalau yang lahannya sewa, apalagi daerah yang dekat-dekat perkotaan.
Kalau Lea aku berani, Kak, ngechatnya, telepon juga.
Dengan jaringan satelit yang mereka miliki.
Dia tidak turun ke bawah, artinya turun ke bawah ke tanah.
Ada, jadi kalau kami lihat angka yang paling banyak itu kasus-kasus kekerasan seksual yang dilaporkan itu adalah pencabulan.
Dan orang-orang menghindari penglukatan itu pada Pasah.
Karena sudah ada lampu hijau ini dari pemerintah.
Mengatakan bahwa warga Australia saat ini tidak memiliki informasi yang dibutuhkan.
Ya, kok ini apa nih, session apa di sini? Kayaknya grooming juga ya.
Itu sebagai mufti tentu saja mempunyai pemikiran-pemikiran yang apa namanya berkiblat ke bagaimana itu tadi iskariman gitu.
Selama ini belum ditemukan.
Supaya bisa memuliakan manusia, supaya bisa kehidupan bersamanya itu bisa maslahah gitu.
Itu bisa terwujud menjadi rumah.
Ikut catering mingguan. Dan sekarang mencapai 80 hingga 100. Iya, justru malah makin naik banget ya.
Berikut kami hadirkan informasinya untuk Anda.
Kurikulumnya belum memungkinkan, perlu didorong.
Lengkap dengan visor atau goggle untuk pelindung wajah dan mata.
Tapi tetap aja kalau pemain basket sih pasti sering bolos-bolos lah, Bu.
Apakah media sosial dan dunia maya dan akses terhadap internet ini menjadi salah satu peluang?
Selamat dulu nih Pak buat medali emas pertama setelah 32 tahun ya.
Karena tidak hanya itu saja, ada 20 wahana lain yang akan mengisi pengalaman pada liburan Lebaran Anda bersama keluarga.
Terus biasanya ditaruh lagi tanpa kuncian-kuncian yang ibaratnya ini bisa pindah-pindah.
Saya kasih rasionya. Kalau satu pelatih itu dalam satu latihan mungkin bisa pegang 15 orang ya.
Kita lebih ke arah jadi selalu first treatment kita mengedukasi untuk kemudian dia bergerak dulu.
Saya bertemu beliau ketika beliau mendaftarkan gugatan ke TUN.
Dan juga bisa melakukannya secara online langsung di website.
Sehingga begitu ini bisa dilacak, diidentifikasi, mereka segera tidak dibolehkan untuk mengajar.
Ada pola yang kemudian harus kita luruskan kepada masyarakat.
Menghadapi Omikron ini kita akan terus pantau dan monitor seberapa besar dan seberapa cepat perkembangannya.
Bahwa Pak Prabowo lah sosok pemimpin yang memang kita butuhkan saat ini.
Kita telah menyaksikan berjalannya satu babak penting dalam demokrasi kita.
Terutama yang melibatkan perusahaan penyedia bus dan sopir bus.
Karena penduduknya hanya berjalan sekitar 3.500 langkah setiap hari.
Akan kita dapatkan bisa lebih strategis lagi.
Bahkan di atas margin of error.
Juga untuk berhenti atau ngomong ke Hamas.

Aduh, aduh, aduh, aduh.
Terutama di wilayah Kabupaten Lumajang.
Tapi masih kena berkurang.
Masing-masing rumah produksi mampu membuat ratusan hingga ribuan lusin toples.
Untuk mempertahankan pengaruhnya tadi ya.
Jadi saya juga nggak tahu itu. Jadi pagi-pagi.
Yang memadukan model bangunan dari Jawa.
Jangan coba-coba untuk mengatasinya sendiri.
Kan lihat Koko basket, kepengen kepengen setiap hari minta, tapi disuruh renang malahan.
In with the words "fact check" to see if somebody has already written.
Bagaimana melihat peluang ini dan harus ditangkap nih buat banyak orang juga di luar sana.
Di mana kalau kita lihat di screen ini banyak sekali wilayah-wilayah yang berpotensi hujan.
Yang merupakan esensi dari demokrasi.
Berkunjung ke Cianjur, Jawa Barat, Anda dengan mudah akan menemukan olahan bumbu fermentasi bernama tauco.
Ada begitu banyak bumbu yang harus kita persiapkan dulu.
Selamat pagi, Mas Yudi.
Tapi ini bisa jadi pelajaran lah, Bo ya.
Sebatang bambu dibelah menjadi 8 bagian.
Gue izin tuh, izin buat ke mana?
Ada yang laboratorium itu bisa 200 ribu, 100 ribu.
Kayak bayang nggak bisul 32 tahun tuh sakitnya kayak apa ya? Udah gede.
Karena ada enhancement di sisi konsumen.
Kredibilitas dari pemerintah yang terpilih akan diragukan.
Momen ini jangan sampai kita.
Kedua juga terkait dengan pemerintah yang harusnya fokus pada peningkatan produksi dalam negeri.
Kegiatan-kegiatan yang sangat teknis itu misalnya verifikasi administrasi pasangan calon.
Kalau beli sendiri pernah durinya bikin luka?
Tapi ingatlah kawan, janganlah kebablasan.
Tapi coba direalisasikan dengan apa ya?
Jean Noel Barrot mengatakan hasil pengujian tersebut menunjukkan.
Transjakarta yang belum konsisten.
Emang nggak bisa bedain Pak, peluit panjang sama peluit pelanggaran Pak.
Pengukusan memakan waktu 15 sampai 30 menit.
Mungkin di situ ada mismatch ya.
Terutama pembantu rumah tangga itu.
Nama-nama itu kan sudah kita sebut.
Karena bagaimanapun langsung maupun tidak langsung mereka memberikan terkena dampaknya.
Nah, apa saja manfaatnya dan faktor apa lagi yang membuat orang Indonesia khususnya malas berjalan kaki?
Jadi harus balik ke diri sendiri. Kita harus jaga kesehatan ya. Kalau dari pemerintah ada pola hidup.
2023. Dari peluang kita di Asia, yaitu double QS, itu kualifikasi.
Maksudnya ya udah tingkah lakunya tuh nggak bisa diem gitu loh. Pola apa tuh? Apa juga pokoknya seneng lah gitu. Oh.
Kalau menyandingkan apa yang saya alami dengan apa yang dialami oleh
Tidak boleh merokok karena ini dampaknya sangat.
Pesantren Buntet di Kabupaten Cirebon sudah ada sejak abad ke-17.
Namun ini sifatnya derajatnya ringan.
Apa-apa yang bisa ditanam di Indonesia dan itu bisa kita kerjakan.
Iya, tadi disiapkan off takernya.
Karena kita percaya tulang punggung Indonesia salah satunya yaitu di ekonomi menengah ya dan kecil.
Yang katanya otak itu katanya kalau sama darah itu lebih serakah.
Ketika ditemukan kasus-kasus kekerasan seksual.
Model-model akademi gitu juga apalagi ya.
Sehingga sangat penting untuk bisa mengenali gejala FOMO secara berlebihan yang muncul pada diri seseorang.
Karena pengunjungnya yang selalu membludak.
Matahari semakin tinggi, tapi perjalanan saya masih panjang.
Nah, di satu sisi untuk menyusun PP ini kan membutuhkan apa namanya masukan.
Jadi ototnya sobek di sini.
Atau antar kampung, lomba antar kampung.
Deket ya sama kayak Kak Iti, kayak gitu, kayak gitulah.
Taunya pesantren keluar jadi ustadz gitu. Walaupun kita waktu itu belum bisa ceramah. Karena keadaan.
Kan habis itu terus kan perlu berhenti kan? Ya.
Memutuskan menjatuhkan sanksi peringatan keras terakhir kepada Hasyim Asy'ari.
Maka saya katakan bahwa ini hal yang kotor yang dilakukan Israel.
Anggaran untuk pembudayaan olahraga itu
Jawa Barat, dan Banten melaporkan pengendalian emisi gas buang setiap Kamis.
Jadi orang juga males yang bawa kendaraan pribadi.
Namun ada sedikit hal yang sedikit berbeda saja.
Inilah penampakan singkong raksasa seberat 9 kg dengan panjang 65 cm dan diameter 57 cm.
Dan penyisiran warga yang kita dapatkan.
Yang dalam waktu pendek kemudian hasilnya akan nampak.
Nuker duit mau umroh gitu ya.
Ini adalah wujud tertinggi dari kedaulatan rakyat.
Sehingga deteksinya tidak sampai separah ini.
Nah, beda sama elit-elit yang lain gitu.
Maksudnya ngadepin, ya kita kan juga nggak bisa menyalahkan pendapat orang ya.
Semua makanan dan minuman yang disajikan.
Strongly dilakukan oleh pemerintah.
Untuk fans atau fandom siapa pun ya, nggak cuman IU, nggak cuman NCT, nggak cuman BTS.
Kalau yang susah.
Kalau ternyata data pribadi itu.
Dan waktu itu ya di produk-produk yang tersedia di Indonesia.
Gitu loh, Ran. Jadi Jawa Timur Career nih, kan bukan untuk pribadi.
Untuk screening awal ya.
Di industri jasa keuangan itu tuh terjadi.
Dan apa yang dilakukan oleh pemerintah daerah.
Artinya rekrutmen yang oleh kepala daerah.
Tapi pandangan saya kalau referendum ini gagal, kalau no yang menang.
Maaf Prof, mungkin ini yang dimaksud adalah pada saat dia diagnosa awal masuk ke rumah sakit, Prof.
Nah, setelah itu kan saya dipukul.
Atau spot tourism secara keseluruhan.
Serta keputusan penghapusan pasal pencemaran nama baik.
Kalau kita lulus, maka apa namanya, di sepertiga awal tahun depan kita mungkin bisa kita katakan kita sudah lebih sudah aman lah.
Kartu kuning kedua juga tidak melihat VAR.
Untuk tauco basah, tauco kering dimasak kembali bersama gula merah dan gula pasir hingga 3 jam.
Ingat bahwa polusi udara yang buruk sangat ya berdampak buruk terhadap kesehatan kita.
Kapan itu terjadinya, Bang?
Maka ini akan kita jadikan contoh.

Ada juga yang mikirin.
Bawa dokter spesialis dari luar negeri ke sini.
Kalau diplitur dia mengeluarkan warna bambunya.
Kiri itu tengah itu keluarga presiden. Ya. Nah, ketika saya datang kok sudah ada yang menempati termasuk orang lokal.
Kabupaten kota juga mirip-mirip gitu.
Maka isu-isu ini kemudian semakin lebih banyak dibicarakan.
Tak hanya ketua KPU, keenam anggota KPU lainnya juga dijatuhkan.
Dan kereta ini juga dipastikan mampu menghadapi kondisi geografis lintasan Jakarta-Bandung yang cenderung menanjak.
Pernah mendapat bantuan dari pemerintah.
Plus yang paling utama adalah prokes.
Ya, terdapat beragam penyebab yang mempercepat faktor memutih.
Terus 2014 juara Asia.
Ketika dibilang de itu adalah mereka yang sudah ikut upacara menek dae atau menek leh.
Artinya dari pemerintah dalam hal ini Kemenkes, Bu Nadia sudah mengkalkulasi betul ya.
Yang akan dijatuhi pada Hasyim Asyari?
Daerah pasang surut akan berbeda.
Jadi Anda melihat keberpihakan ini disengaja karena pesan-pesan tadi seperti yang disampaikan Pak Sumarji.
Belum. Maaf. Ya, Pak Teddy dari Sydney, yaitu dari SES itu. Wah, Bapak, bagaimana keadaan di Sydney saat ini?
Banyak banget penyebutan kerupuk kulit kalau di warung makan Padang.
Lari ke mana lo? Gue tilang lo gitu.
Untuk menarik minat wisatawan datang ke tempat itu.
Karena dulu punya pabrik 5 ya.
Kalau kata dokter-dokter yang gue wawancara,
Dan orang Indonesia dijadikan budak untuk menanam tebu di Surinam gitu.
Secara nilai kita belum mempunyai data yang signifikan.
Kalau kita ambil lingkup ASEAN saja ya, yang masih menjadi sasaran kekerasan seksual dari pelaku-pelaku asing itu ada Indonesia salah satunya.
Dan rekan-rekan relawan itu untuk pengobatan ternak, untuk apa saja itu diperhatikan.
Mungkin orang terlalu banyak juga mengajukan permohonan.
Maksudnya bukan kasihan sih. Oh.
Dalam catatan harian Kompas seperti apa?
Perang Pandan, tanda penghormatan kepada Dewa Indra.
Kalau yang ini Super Red Hypo. Super Red Hypo itu harga kalau baby kisaran 900 sampai 2 juta.
Panen pada sayuran organik menurutnya adalah cukup nutrisi dan cukup cahaya matahari.
Dari seluruh kulit utuhnya dan berat aja ini udah sekitar 10-an kilogram.
Semuanya kan karena ketakutan akan tergerusnya.
Sama dengan masyarakat. Tapi bagaimana
Nah, akhirnya saya coba-coba untuk explore, bisa nggak sih steak dibikin murah gitu kan.
Karena pas kita mulai riset tentang masalah ini.
Di ini ya, di dalam gambar yang ditampilkan oleh CNN tadi.
Petugas pendaftaran di lokasi mengatakan jumlah penerima vaksinasi booster.
Yang senior tuh tinggal si Sungging ya waktu itu ya? Sungging.
Sehingga itu menjadi gambar saja buat kita.
Kami pun di Kemenpora mengidentifikasi talenta diaspora kita.
Bisul di dalam otak, infeksi penyumbatan, dan tumor.
Nah, tentunya yang belum mendapatkan vaksinasi itu untuk ditunda dulu mobilitasnya atau perjalanan.
Konon katanya di Kota Bogor ada 3.412 angkot yang terdaftar.
That if we take people carefully through.
Pasti ada terdampak juga.
Itu memang ada setiap Lebaran atau gimana, Bu? Setiap hari?
Nah, kami tentu ini bukan artinya kami juga tidak bisa menghilangkan bahwa.
Tapi jangan anggap enteng jika tidak terlatih dan terbiasa.
Cuman stick itu buat saya sendiri itu mahal-mahal kan.
Ini akan membuat harga domestik juga akan meningkat.
Semoga bisa dicarikan solusi tepat untuk juga melindungi nasib para pedagang warteg.
Sebetulnya fatal nggak terhadap publik gitu?
Jadi kita juga tidak suka bikin kayak rata-rata satu kota.
Apalagi dikasih curah hujan yang tinggi.
Dan sekarang ini gara-gara perang di Ukraina ini kita kan masih jadi sangat terganggu kan dengan suplai pupuk.
Meski tenun geringsing menjadi produk andalan desa ini,
Rupiah per porsi, rasa rujak Shanghai nggak bikin badan jadi lunglai.
Nantinya jika masyarakat yang tidak melapor pembayaran pajaknya atau SPT pajaknya.
Jadi terkait sama keputusan MK itu.
Tentunya gini ya, setelah kita sudah tahu MDPL kita berapa.
Saya berbincang dengan Ahmad Ghazali, mantan diplomat senior yang malang melintang selama 30 tahun lebih di dunia diplomasi internasional.
Masyarakat Indonesia juga harus mulai.
Kita tahu Jay Idzes adalah pemain timnas senior kita yang saat ini bermain di Serie B.
Tahun 70 ya merintis gitu.
Tinggal jalan ngeng udah kayak gitu.
Kalau ditanya ada temen yang child free, ada beberapa.
Bapak juga sempat dapat kenaikan pangkat luar biasa.
Israel, kenapa dia harus berhenti? Misalnya.
Sempurna, nggak akan bisa seperti ini nih. Ah.
Dan kita akan kembali melanjutkan dialog kita tentang apakah ada negosiasi di balik percepatan daftar Capres dan juga Cawapres 2024.
Yang dilawan social movement ini adalah penyelenggara kekuasaan negara. Itu.
Dulu mah nggak ada sih, nggak ada sinar matahari, nggak ada gitu.
Jadi apa jenis-jenis yang paling efektif untuk mengurangi polusi di dalam ruangan?
Kalau nggak permanen itu biasanya cuma sistemnya taruh-taruh aja.
Seorang petugas diharuskan punya keahlian ya.
Erlangga Wisnuaji, Andriawan Saputra, Jakarta.
Dan saya yakin kalau Dita yang menyanyi, lagu ini menjadi akan sangat amat berwibawa dan syahdu.
Ini Mbak, sekarang ini kan karena perang terus berlangsung.
Bambunya set. Kurang lebih 20-an meter ya, Bang.
Jadi kita tidak dalam posisi untuk.
Ntar ngambek loh Pak, dia bilang Masnya gampang. Bukan, bukan,
Saya sudah banyak sekali dan sering sekali mewawancarai khusus dengan pangan.
Jadi tidak perlu untuk menjelaskan lebih panjang lagi.
Kalau mau mempersiapkan, ya kemarin hitungan Pak Erick dan Dirut PTPN 3 Holding itu perlu sekitar 700 ribu hektar. 700.
Salah satu bumbu ya khas yang dimiliki Cianjur selengkapnya dalam sehari menjadi produsen tauco Cianjur.
Terus diarahin gayanya tuh kayak ya udah gitu, masuk sama aku gitu.
Momentum ya, terutama ketika kestabilan politik.
Sejak Kamis pagi, puluhan warga DKI Jakarta telah antri menunggu giliran.
Dan itu untuk seluruh Indonesia. Betul.
Artinya kita 5 tahun berturut-turut.
Kalau ada yang nanya juga nih.
Meminta bentuk ataupun juga modifikasi apa yang mereka inginkan dalam bentor mereka, dipasang musik.
Untuk produsen baik di dalam negeri, di luar negeri, distributor untuk segera mendaftarkan dan kemudian fasilitas pelayanan kesehatan untuk segera menyediakan layanan vaksinasi COVID-19.
Nah, kalau kita mengacu pada itu, pada pertanyaannya itu, kalau saya terjemahkan secara umum itu.
Banyak banget kan yang nyorot. Harusnya kan lebih banyak juga. Maksudnya kesempatan pemain itu untuk dilihat orang kan lebih.
Meski demikian, ada proses panjang sebelum kerupuk mendarat di piring Anda.
Nah, berarti maintenance-nya seperti apa, Bu?
Dan PAN juga sudah memutuskan secara internal.
Itu pemilih PAN cenderung kepada Pak Anies Baswedan ya.
Yang menjadi kerugian, kemudian berapa kemudian jumlah karyawan yang terpaksa dirumahkan karena batalnya beragam acara hiburan di Indonesia?
Itu juga akan berpengaruh. Sehingga kadang-kadang perlu ada sepatu khususnya.
Kita nggak perlu takut, terlalu takut gitu.
Dan kami berharap agar pemerintah lebih serius melakukan upaya operasi pasar ya.
Part of the order, and the other two bags disappeared.
Konon, Pacampuhan menjadi salah satu lokasi terbaik untuk melukat.
Maka sanksinya akan adalah bahwa Dinas Kesehatan Kabupaten, Kota, dan Provinsi.
Untuk itu pihak kepolisian Resor Tasikmalaya Kota dan Resor Garut bekerjasama melaksanakan rekayasa lalu lintas satu arah dari Tasikmalaya menuju arah Bandung.
Sumber daya tanaman seperti rumput dan kulit kayu berbeda-beda di setiap negara.
Dengan kecepatan yang cukup tinggi karena memang kondisinya cukup lancar.
Oke, selamat pagi, selamat siang, selamat sore, dan selamat malam teman-teman.
Seperti beban atau pikiran.
Dan kita bisa lihat PM 2.5-nya berapa.
Khususnya yang akan digunakan untuk Lebaran Idul Fitri beberapa hari lagi.
Bukan berarti kita itu kemudian.
Masih belum optimal. Itu sudah.
Selamat malam waktu Jakarta, Anggi.
Kementerian Sosial Republik Indonesia telah menonaktifkan 21 juta lebih data ganda penerima bantuan sosial.
Setelah post COVID ini keadaan telah berubah.
Apakah ini mengganggu proses penyelenggaraan pemilu?
Akses ekspor CPO dan produk turunannya ini juga pada kuartal 2024 ini juga mengalami penurunan.
Nanti kami akan terus lakukan evaluasi.
Ini yang sangat membahayakan warga dan juga para petugas sehingga tadi pencarian sempat dihentikan dan akan dilanjutkan.
Tapi kan sekarang kan kita lebih banyak duduk-duduk semuanya.
Kita tahu bahwa kemarin kita juga diminta, pemerintah juga diminta untuk menyediakan vaksin.
Untuk membahasnya sudah bergabung lewat sambungan Zoom.
Jadi per bulan 2,5 juta ton.
Kalau dulu kan karena tidak ada sosial media, apa yang terjadi di sana nggak kedengeran.
Yang hasilnya cepat ini kan di beberapa faskes.
Kaleng-kaleng. Karena apa? Kuliner di tengah pasar tradisional ini, mereka itu eksis terus di tengah.
Sangat meriah, bahkan dianggap jadi.
Menjadi bagian yang bisa memberikan satu garansi.
Untuk beras, hari ini saya mau sampaikan ke Mbak Desi.
Tahun ini kita anggarkan sekitar 46 miliar triliun untuk itu.
Kemudian juga dalam mengenalin tentang anaknya pernah mengalami kekerasan seksual itu juga tidak pernah ada edukasi.
Selain populer karena fungsinya yang mengintegrasikan stasiun MRT dan juga halte bus Transjakarta,
Ini. Iya, yang pergelangan sama kelas 1 operasi.
Ganjar menyalurkan 10 unit handphone dan mengatasi akses internet yang tersendat di Desa Growong.
Sekarang kita masuk ke bagian terakhir, penjualan.
Pemasarannya pun hingga ke sejumlah daerah di Pulau Jawa.
And many significant and influential backers in the
Jawa Timur itu adalah center of gravity.
Semua elemen-elemen pakaian-pakaian daripada.
Albi Pratama, Baramaestro, Jakarta.
Itu udah nggak dipanggil gitu kan.
Sebenarnya kenapa akhirnya Bu Khofifah sama Cak Imin nggak?
Baik, Mas Adi. Selanjutnya.
Ya. Berarti S1 berapa tahun tuh, Kak? Tapi emang hitungannya
Karena aku sendiri kan emang fans K-pop ya. Dari dulu kalau mau di Indonesia itu.
Blunder tidak ya Mas ya dengan tidak direvisi?
Menegakkan prinsip-prinsip demokrasi terancam oleh intervensi.
Dapat menciptakan ketidakstabilan ekonomi.
Meski didiamkan hingga dingin, adonan kerupuk jangan diinapkan semalaman.
Mempercepat pemulihan dan meningkatkan sistem imun, menu tinggi karbohidrat dan tinggi protein menjadi
Pasti lebih banyak bawa pemain dari ke Jakarta.
Pastinya kan orang-orang nggak cuma makan nasi campur.
Ya, ini pertanyaan bagus banget ini Mbak Eva.
Terigu kering ditambahkan di bagian akhir supaya adonan tidak terlalu basah dan lengket saat dicetak.
Pak Ganjar, hari ini bagaimana jalannya vaksinasi gelombang kedua di Jawa Tengah?
Jadi kalau kita cuma teriak-teriak.
Menjadi kesadaran banyak pihak.
Greater understanding of where us as First Nations weavers come from, everyday uses from the
Gitu. Gue setuju sebenarnya itu doang. Kalau.
Ghassan Noujaim, pria kelahiran Lebanon dan mantan fasilitator program Membangun Keluarga yang Lebih Kuat.
Bahkan negara ini juga kurang anggaran.
Emang jangka waktu apa jaraknya junior NBA itu.
Dan beberapa yang menderita gejala jangka panjang.
Umumnya kuah disajikan dengan potongan daging, tauge, dan sambal.
Atau kita justru berpaling dari prinsip tersebut?
Semenjak pas udah join basket, udah terjun.
Nah, setelah kasus pertama di
Gitu. Ya selagi pertimbangannya bener ya, aku bilang juga pertimbanganku kenapa aku di UPH.
Seberapa mudah mengakses situs-situs pornografis khususnya terhadap anak di Indonesia?
Menanyakan respon kita semua bagaimana sikap APMI ataupun juga teman-teman promotor yang lain.
Ya tentunya kalau memang kita semua sudah mendapatkan
Dampaknya bagi Garuda Muda pada saat melawan Australia apa?
Dampak kebakaran dari rumah warga, tidak ada korban jiwa.
Apalagi ternyata pada tanggal 22 Januari baru-baru ini kita memperingati Hari Pejalan Kaki Nasional.
Artinya pakar-pakar di bidang kemasyarakatan, di bidang hukum.
Mulai dari situ kami mulai kasih tester gratisan ke para pelanggan yang makan dan alhamdulillah banyak yang suka.
Kalau orang-orang yang kemudian hadir ini tapi tidak memiliki keterampilan yang baik.
Nah, kalau kita lihat jumlah kementerian dari masa ke masa.
Terhadap nilai nilai demokrasi, kedaulatan hukum, hak asasi manusia.
Yang kedua, kami mencoba untuk melakukan pengadaan beras itu, kami mendorong agar teman-teman pedagang di semua daerah.
Seperti monyet hitam yang biasa bergelantungan saat mencari makanan di hutan Tetebatu.
Ya tidak bisa kita melampaui.
Sama. Apa namanya?
Oh, yang ke Australia bukan sih Kak itu? Yang pertama tuh?
Saya merasa keserasian harmoni.
Gue nggak mau badan gue jadi melar gitu.
Mas Emil ya. Jadi sebelumnya kan kita ngundang Mas Emil nih, Bu. Iya.
Kita tetap melaksanakan prokes, kemudian setiap 1 jam sekali ada pengumuman untuk menjaga jarak.
Pak Dubes, Dita sangat terkejut ya kan, terharu bisa mendapatkan kesempatan untuk bertemu dengan presiden langsung.
Ini yang ngehindarin Tyler Lamb itu yang reverse.
Meskipun tetap harus ada pengetatan ya.
Nah ya, tentunya saya sudah lapor SPT.
IPH yang jauh tuh maksudnya IPH apa sama yang B?
Karena memang serba tidak menentu.
Dan karena itu kita harus menciptakan liga yang bisa dipercaya oleh supporter. Ya.
Tetapi kita punya.
Sudah ada banyak testimoni, banyak.
PAN sebagai partai yang ikut mengusung Pak Prabowo.
Dan pemeriksaan rumah sakit dan laboratorium yang jumlahnya jutaan ini.
Terpilih mewakili Indonesia menjadi desa wisata terbaik sedunia.
Apalagi dari segi edukasi untuk orang tua dan anaknya itu.
Tapi sebuah kebiasaan sebenarnya.
Dan arus keluarnya gitu.
Ataupun potensi perpecahan seperti apa yang terjadi di Filipina pada saat itu kan.
Apakah data itu betul betul valid.
Meskipun saya bukan Menteri Keuangan.
Saya terus terang tidak membaca dan mengikuti lengkap pernyataan Pak Surya.
Energi matahari jadi faktor utama agar bisa kering sempurna.
Untuk follow semua sosial media.
Mes, dapur, apa segala macem, tempat nge gym juga jadi satu.
Semuanya, khususnya yang di federasi.
Dan lagi kan dulu kan sama zaman sekarang emang sekarang ada perbedaan.
Pemantauan Pelaksanaan Otonomi Daerah.
Minimal dapat endorsement dari p tiga.
Makanya kalau misal apa sih, orang kalau misal sama UPH kan biasanya skeptis gitu ya.
Jadi sebetulnya ada dua program yang kami kemas ya.
Stasiun Halim, Stasiun Karawang, Stasiun Padalarang, dan Stasiun Tegalluar.
Inilah cerita Mupapira tradisi Perang Pandan di Desa Adat Tenganan Pegringsingan.
Kalau untuk usia memang kita set di usia minimum 10 tahun.
Enggak, dia pinter soalnya pas kita ada kuis kemarin.
50%. Wow, jadi very
Apakah kita memang dalam kondisi
Kemudian KBRI pun juga menyediakan hotline darurat yang dapat dihubungi oleh WNI kapan saja.
Tak hanya santri, tapi juga warga sekitar bisa beribadah di sini.
Kepada KPU untuk memundurkan jadwal dari 10.16 menjadi 19.
Terus habis itu kayak serem ya.
Saya syukur di tengah lapangan tuh saya cari tuh.
Desain gaya Japandi adalah konsep yang fokus pada kesederhanaan, kenyamanan, dan elemen alami.
Original, dan buah atau fruit.
Berarti udah ini ya lah ya, udah biasa aja kalau ngeliat Coach Gibi teriak teriak gitu gitu.
Jadi kita pasti tertarik. Orang tua pun menekankan, mengajarkan gimana itu perang pandan.
Itu kan sahabat bener-bener masih restrukturisasi pemain kan.
Apa ya, langka ya Dari Bintara. Langka dong.
Orang-orang di sekitarku malahan yang kayak jadi bikin aku
Kemudian konsumen daripada minyak goreng adalah.
Saya bisa seperti biasanya.
Tapi lewat online gitu. Makanya gue kenceng kan waktu apa kayak story hampir tiap hari kan, ngebakar, ngepanggang, apa segala macem.
Tapi perlu kami garis bawahi dan kita semua sadari.
Ya sama seperti sebelumnya. Jadi semua benar-benar harus berhati-hati dan semua menjaga kepatuhannya.
Warna hitam rawon berasal dari rempah keluak yang direbus bersama potongan daging sapi sebagai kuah.
Dengan mengenal masing-masing agama.
Angka kesakitan yang tinggi kalau tidak teratasi dengan mortalitas kan, kematian nanti konsekuensinya.
Di mana Jimmy Carter juga turut turut berperan di situ, Presiden Amerika waktu itu.
Sehingga fosfat dan K ya, itu kita masih import.
Kini telah berkembang menjadi sebuah masjid bersejarah.
Namun saat hendak kencan dengan pacarnya di sebuah hotel,
Ya, ya kan semuanya ada, komen bebas aja tuh, ya. Sabar-sabar ya.
Yang berhaluan Ahlussunnah wal Jamaah.
Tapi ya asam garamnya udah lu nikmatin lah di basket gitu kan.
Tujuannya agar kulit atau bulu di bagian luar mudah dikelupas.
Bagaimana kita meningkatkan kualitas gedung? Ya.
Di Helmi Surya Negara, Kabupaten Bandung, Jawa Barat.
Uber share right now, you're making no money on these delivery apps. You're barely, barely, but everyone's
Nggak pernah dipanggil soalnya dulu ada isu.
M mengaku tetap akan merawat sang bayi dengan penuh kasih sayang.

Kita tidak boleh terus bergantung pada impor. Saat ini.
Atau catatan kritis terhadap.
Saya sebutkan tadi, jumlah, baik jumlah maupun secara kualitatif bentuk-bentuk kekerasan seksual yang dialami oleh anak-anak kita mengalami peningkatan pesat.
Atau mungkin nggak upaya penyatuan Pak Prabowo Ganjar itu masih mungkin terjadi nggak? Oh iya.
Sehingga akan muncul kasus-kasus yang bukan secara spesifik skoliosis ya.
Jadi Badan Pangan Nasional ini saya lihat ini kan kalau di Indonesia apalagi.
Jadi saya tadi itu berenang dengan whale shark atau hiu tutul itu sekitar 3 ekor.
Meski ada kemiripan, makanan satu daerah di Indonesia dan makanan daerah lainnya tidak pernah sama.
The Indo-Pacific region and all other regions of the world. Bill Brown mengatakan.
Sekian kilometer loh, sungai ini loh.
Supaya mereka tidak terlalu terpapar.
Kalau spot fotonya berada di dalam haltenya.
Karena dari hasil kajian juga ini juga hasilnya sama.
Ini kita akan confirm dengan teman-teman Kementan.
Salah satunya mungkin ini bisa Anda konfirmasi lagi, Starlink katanya tidak menggunakan IP lokal. Ya.
Beruntung bayinya dalam keadaan sehat.
Pastinya kami dari APMI dan seluruh teman-teman asosiasi yang lain.
Bagaimana sebenarnya kondisi terkini di Korea Selatan saat ini?
Maxi Rein Rondonuwu mengimbau fasilitas kesehatan di Indonesia untuk segera melakukan pelayanan vaksin COVID-19 berbayar.
Daeng Erang, ini biasanya para pemilik bentor ini melakukan reparasi ataupun juga bahkan mereka bisa
Kan sering juga kan beli sama yang lain gitu.
Dampak dari misalnya menolak membayar restitusi.
Ini nih puncak JPO Pinisi. Foto-foto di malam hari jadi lebih indah dari sini.
Hampir satu tahun, Ananda Yevito menjadi fotografer sepeda.
Jadi itu bagian dari proses pembinaan.
Untuk seporsi dijual Rp40.000.
Dan masuk ke Sungai Kobokan itu kalau kena hujan.
Future for young people alive today in Australia, around the world.
Tapi lu udah lulus belum sih lu? Atau lagi skripsi? Udah lulus?
Nah, ini aku tahu soalnya kebetulan skripsiku bahas tentang Srikandi kan.
Betul sekali, tapi tampaknya ini animo masyarakat Indonesia ini tidak mau ketinggalan.
Dan itu salah satunya ke perdagangan komoditas.
Dokter, kita langsung saja.
Tapi kayak ada titik dalam hati gue tuh kayak, masa segini doang sih?
Sebelum adanya insiden COVID-19.
Golkar. Pak Yusril didorong oleh.
Oke, Kang Idam, apakah kemudian ada alasan politis?
Nah, Pak Sarjito, ada nggak sih, tadi kan Bapak bilang.
Buat saya, lari full marathon itu adalah self reward, hadiah untuk diri saya.
Apa yang bisa Bapak evaluasi terhadap kinerja selama ini, Pak?
Nah, supaya bisa ke situ, apakah ini sesuatu yang koalisi pejalan kaki bisa lakukan?
Kenaikan harga pada sayuran bisa menjadi tantangan bagi usaha warteg karena sayuran merupakan salah satu bahan makanan utama dalam hidangan yang mereka sajikan.
Anda bersama SBS Bahasa Indonesia.
Dari mulai desain produknya.
Bahayanya nanti di.
Perlu kemudian kita garis bawahi melihat aksi yang dilakukan oleh Iran pun juga sebelumnya dilakukan oleh Israel.
Karena itu juga berpengaruh pada tulang-tulang kita juga.
Lihat juga, lihat rambutnya.
Jalan Anggrek di Kelurahan Sidakaya, Kota Cilacap.
Masih bisa datang untuk mengklaim booster itu ya, dok ya?
Untuk mengetahui riwayat Bogor dijuluki sebagai kota seribu angkot.
Lalu saya tanyakan kepada beliau-beliau.
Tidak hanya di Buleleng, umat Islam di Kota Denpasar yang telah menetap turun-temurun juga menjalankan tradisi ngejot.
Dan Mikrotrans, maka penumpang akan diperiksa STRP-nya ketika mereka memasuki titik-titik penyekatan di wilayah Jakarta dan sekitarnya.
Yang disusun oleh Phil Cusack.
Kemudian ya balik lagi ke.
Karena ini juga dapat mengganggu aktivitas di saat mudik nanti.
Di luar warna liturgi gereja Katolik, merah dan hijau populer menjadi warna khas Natal.
Untuk membantu para pria menavigasi perubahan di negara baru.
Menterinya akan berbeda-beda gitu loh, Pak.
Baik, kalau kita bandingkan dengan kasus Anda, Mas Arief, di tahun 2021 silam.
Kita akan tetap melanjutkan dialog ini, Mas Arief. Sebagai anggota komisioner di tahun 2012 hingga
Ada sepak bola, ada basket, ada mana. Tapi SMA 2 Jember kebetulan ke bagian yang basket kayak gitu.
Ini hati-hati memegangnya.
Apakah sudah ada informasi perkembangan terbarunya, Pak?
Berdasarkan perhitungan kita dari kebutuhan total vaksinasi booster itu 179 juta sasaran ya.
Mengintervensi urusan pribadi seperti ini.
Tapi di hukuman yang berat nggak ada gunanya juga untuk mereka.
Makanya mesti ada pembicaraan pihak bank, pihak pengembang, dan juga pihak customer untuk mencari solusi.
Bagaimana dengan edukasi terhadap anak anak itu sendiri?
Daerah, di Dispora provinsi maupun.
Kalau dalam fungsi sebagaimana fungsi awal mungkin sudah kurang relevan.
Bahan-bahannya dari kunyit, lengkuas, dan cuka.
Itu efektif. Kenapa? Karena air purifier dengan adanya HEPA filter itu bisa benar-benar mengeliminasi polusi udara yang ada di udara kita.
Bidang Indonesian Studies dan juga untuk masalah budaya ya, Ibu.
Biasanya para penjual berjalan kaki hingga ke kota Depok.
Mengingat tadi permintaan juga banyak dari luar Jakarta dan sekitarnya, Pak.
Ketua Koperasi Pasar Induk Beras Cipinang.
Maka ini itu yang harus jadi PR pasca ini.
Di kantor-kantor Komnas HAM, Kejaksaan Agung, kantor Presiden.
Jadi kekerasan seksual yang dilakukan oleh anak terhadap anak.
Atau pusat jajanan serba ada.
Kami pun mencoba mencari tahu alasan pengunjung rela antri untuk mencicipi sajian ini.
Tadi Anda menyinggung soal keberpihakan wasit begitu ya.
Penerima bantuan Presiden Produktif Usaha Mikro, dan juga pelanggan listrik subsidi.
Misalnya, dia bisa mencegah erosi misalnya.
Anda harus melengkapi dan menyegel surat suara Anda.
Dunia di Bali memang penuh dengan tantangan ya.
Nyanyi noraebang istilahnya kalau di Korea, atau nonton nobar konser bareng-bareng.
Ini juga perlu untuk pendekatan baru kepada para narapidana narkoba.
Yang dari pemilu atau pilkada 2017.
Kalau kita pukul gini, oh kan nggak kena, nggak kemakan dia. Coba aku gini, begini. Nah.
Pelabelan bahwa e-sport itu.
Kalau beralasan kepada kurangnya anggaran.
Kuliner viral dari tanah Parahyangan memang selalu bikin ngilat.
Jadi santunan baru dari pihak Jasa Raharja ya.
Lalu juga Ivar Jenner bermain di divisi 2 Belanda.
Bisa mengeksiskan diri film horor ini adalah film horor yang seperti ini adalah film horor Indonesia.
Malam misalnya ada 15 orang yang dilaporkan hilang.
Itu mungkin yang bisa kita lakukan, Mas, dari koperasi.
Tapi yang paling penting adalah hidup di negeri ini, kita harus sadar kita manusia komunal yang urusan kita adalah urusan orang.
Mungkin pernah ada experience di bidang itu.
tahun seribu sembilan ratus tujuh puluh delapan itu menjadikan
Yang kerap muncul di permukiman padat penduduk di kawasan perkotaan.
Desa ini dikenal sebagai Desa Bali Age yang berarti desa tua.
FOMO bisa memiliki dampak serius jika tidak diatasi.
Terus yang berikutnya kita juga sering karena sering ada kunjungan ya kita juga ada inovasi-inovasi ya.
Sehingga Iran melihat perkara ini sebagai punya tingkat keseriusan tersendiri gitu ya.
Jadi walaupun kita pernah, itu pun baru akhir-akhir ini dan juga di Korea aja kan.
Tapi ya terus kami sarankan bahwa.
Timur, IPH Timur. Kan ada dua, Barat sama Timur.
Pelatihnya Vietnam ngeselin mukanya. Iya.
Sambelan Mbak Ju ini pun sudah berjalan dua generasi sejak tahun 1974. Meski kini pengunjungnya sudah ramai, namun Mbak Ju tetap memilih bertahan di lokasi yang sama.
Membeli kucing dalam karung kan gitu.
Dan ternyata disukai oleh ikan hiu paus.
Semoga sukses, semoga reviewnya baik dan juga pastinya kalau review baik kan dampaknya ke perfilman Indonesia balik lagi ya.
Doang. Nah, di tahun 2017 main apa sih itu kayak Srikandi Cup season 0 lah.
Kami sudah mengembangkan literasi digital ya untuk anak-anak di pedesaan.
Pelanggan bukannya menyalahkan layanan pengiriman.
The main thing, and then having non-Indigenous or basketry people coming.
Dalam jangka panjang kita harus menyusun strategi.
Di Bank Indonesia maupun di.
Tadi tidak berkontribusi menambah.
Ini ada anomali, ini perlu kita lihat gitu kan.
Ada yang pengen bulan Mei, ada yang pengen bulan Februari.
Jadi secara umum adalah waktunya untuk pembeli gitu.
Menggunakan fisik sebagai aktivitas.
Berkat tekad yang kuat, ditambah dukungan dari orang-orang terdekat,
Penasaran sih, antusias banget warga di sini juga ikut meramaikan acara ini.
Tapi itu ditolak terus-menerus.
Cabur tenis saat ini masih mempertandingkan babak penyisian.
Compete, tapi 2 tahun DBL pertama kurang sukses.
It does include veterans, it does include First Nations people, it does include women escaping domestic violence.
Kerap bernuansa dua warna tersebut.
Bisa nggak ya gue hidup dari basket?
Jadi ada selonding namanya gamelan yang kita sakralkan, sucikan.
Satu kursi biasanya membutuhkan 3 sampai 4 batang bambu.
Peningkatan yang cukup mengkhawatirkan.
Kalau begini baru bisa. Kalau bareng sama yang Harus bareng ya.
Nah, biarin mereka settle dulu kan gitu ya.
Dan datanya itu melengkapi data yang ada dari pemerintah.
Atau yang kedua, percaya dengan syarat gitu.
Atau dia menjadi ketua dewan pembina.
Kelompok Tani Mekar Bayu di Desa Ciganjang, Kecamatan Padaherang, Kabupaten Pangandaran, Jawa Barat memanen anggur yang mereka tanam.
Dari desa ya, nggak ada lah. Iya. Ya.
Kita temukan banyak kasus-kasus ya yang di mana korbannya banyak baru akhirnya terbongkar.
Hampir semuanya, 90% lah semua hampir beton semua.
Selain harus telaten untuk membuat egg roll juga harus memperhatikan kue sudah matang.
Solusi saya cuma berharap satu.
Kalau dari harga sih tergantung mop. Mopnya ada banyak, kayak ini contoh.
Kami mendukung Yang Mulia untuk tidak membiarkan demokrasi ini terkikis.
Di mana membandingkan vaksinasi yang dilakukan kombinasi antara vaksin AstraZeneca dengan vaksin mRNA Pfizer.
Ya, benang emasnya apa aja warnanya?
Habis itu baru Ayu. Jadi it's in my blood. Jadi aku bikin Kopi Chuseyo bukan karena sok-sokan.
Jadi kalau ada satu daerah kekurangan pangan tertentu.
Karena tidak ada petunjuk teknisnya kan di situ tanpa ada PP yang lahir.
Nah, ini kan ada yang dinamakan apa produsen pengemas.
Apakah kita juga terancam oleh krisis pangan?
Sepi dan lengang, lapor pajak tanpa antrian.
Sekarang ini kan terakhir tuh ada POJK 6 ya Pak ya.
Jadi keliling door to door, ke hotel resto, ke supermarket, terus minimal ya promo-promo di sosial media, kayak gitu-gitu.
Buah sukun ini selain diolah menjadi stik sukun.
Jadi apa yang saya sampaikan tadi bukan sebuah kelemahan.
Panen rendeng itu yang sekarang nih, panen basah hujan.
Yang artinya bisa ditangani dengan sistem kesehatan yang ada.
Bukannya. Karena itu mas hitam di situ.
Panen raya itu di bulan Maret, April, Mei.
Kalau sudah pensiun kan boleh gitu.
Karena itu sangat sangat apa namanya, sangat tendensius sekali itu memberikan keputusan brand kartu kuning itu ke IVAR yang pertama.
Untuk memastikan bahwa dalam urusan pangan itu Indonesia itu tetap mandiri.
Untuk kasus-kasus tertentu mungkin bisa ada pendekatan baru dalam model pemasyarakatan.
Dan tentu tidak sejumlah 3,1 juta secara serentak pada tahap vaksin yang kedua ini.
Dan mengabaikan kepentingan nasional yang lebih luas.
Nggak tahu ya, mungkin ada faktor sendiri.
Yang mulia Hakim Mahkamah Konstitusi.
Kemudian kami selaku Telkom Witel Magelang langsung bergerak cepat dan segera proaktif untuk segera memberikan yang terbaik jaringan fiber optik hingga ke sekolahan di titik di Growong ini.
Khusus mengenai ya yang berkaitan dengan production dari hulunya.
Fungsi ekologisnya yang orang lupa.
Menurut saya komunikasi seperti yang dilakukan Pak Surya.
Gila, badannya gede banget. Oh.
Kepala dinasnya ditelepon, kamu bisa maju, dan seterusnya.
Nah, mungkin terputus informasinya. Kalau sekarang kan tinggal garamnya aja, doanya nggak ada kayak gitu kan.
Akan adanya efek samping dari vaksinasi ini dan juga merasa sehat.
Mungkin yang perlu disosialisasikan berikutnya adalah ketika nanti masyarakat akan mendapatkan berbagai jenis vaksin.
Ya ada kan teman-teman yang mungkin memiliki partai.
Kondisi Osha yang berbeda membuat anak bungsu dari tiga bersaudara ini kerap mengalami kesulitan saat belajar dan bersosialisasi di sekolah.
Ini tip milih jengkol itu cari yang memang benar-benar tua.
Masjid Agung Buntet Pesantren memiliki beberapa keunikan.
Baik dari para ofisial dari AFC yang saya temui.
Nah, tetapi apa pun aparatur yang ada tetap harus bertanggung jawab.
Ada dua yang membuat saya optimis ya, karena komitmen teman-teman luar biasa.
Artinya kita mesti kasih special khusus attention satu persatu.
Sehingga gelombang kedua ini bisa terlaksana dengan baik.
Empat pemain tersebut, saya menanyakan.
Dan pantauan arus lalu lintas sendiri sejauh ini memang ruas tol Jakarta Cikampek menuju ke arah Jakarta.
Ternyata teman-teman bilang bahwa nasib kita sama ketika kita menggunakan angkutan umum.
Ia terlibat korupsi suap hibah.
Jadi nambahnya ke uang jajan Michelle sendiri kayak gitu.
Meski mirip secara kasat mata, sampo palsu dapat dibedakan dari sampo asli.
Udah waktunya mikir ke depan.
Properties of our knowledges here in Australia.
Dan ketaatan pada tata kelola pemerintahan secara pelan-pelan tergerus.
Apalagi kita sebentar lagi sudah menghadapi bulan puasa.
Hal itu membuat ular merasa terancam dan justru balik menyerang.
Pak Prabowo menang telak di situ.
Tapi di satu lapangan ya, di apa namanya, lapangan apa tuh?
Kawasan Surya Kencana bisa menjadi opsi.
Pertama kan hobi juga, sama mau ngasah dulu, ngasah hasil lah biar lebih bagus. Nah.
20. Things kept getting worse.
Jadi udah dari yang season sebelumnya aku tuh paling muda di lapangan, di tim gitu ya.
Birokrasinya, kemudian administrasinya lamban.
Karena kerusakan pada tulang rawan. Semua sendi, terutama pada sendi yang tumpuan kita.

Mungkin puluhan kali per hari gitu ya.
Mulai dari memesan berbagai moda transportasi, makanan, hingga mengirim barang, semua bisa dilakukan melalui gawai atau gadget.
Ternyata ada COVID dan penjualan menjadi drop.
Saya akhirnya sampaikan himbauan kepada masyarakat.
Nyari ombak aja dia dimusuhin sama teman-teman waktu itu karena kan ya anak kecil, jago.
Jadi ultimate solutionnya itu mengurangi sumber agar kita tidak ada polusinya ya.
Tapi nantinya asa.
Target kita 1550 sampai 1550.
Nah itu, tapi di luar itu ada hal-hal yang sifatnya sangat kontekstual, kultural dan juga sosial masing-masing komunitas atau bangsa.
Sehingga karena tidak ada angin.
Meskipun sekilas terlihat seperti sedang membakar sate pada umumnya ya.
Berbagai program itu berusaha dituntaskan.
Banyak hal yang bisa menimbulkan dampak emosional.
Penumpukan gas rumah kaca di atmosfer bumi memerangkap lebih banyak panas matahari.
Dan mungkin ada orang yang merasa tersinggung kenapa kebanyakan orang yang bukan orang asli Australia.
Ini kan belum dalam keputusan untuk menaikkan.
Yang memang secara jangka panjang harus diatasi ya.
Berdampak kepada kesehatan anak-anak sama.
Mereka akan lebih condong mungkin sekarang trennya.
Namun bagi keluarga penyelenggara, pelebon adalah cara membayar utang budi kepada leluhur.
Dan mau di notice udah pernah sekali waktu itu aku Instagram di like sama Ayu udah pernah sekali.
Banyak pria pendengar yang diajarkan untuk tetap tegar dan kuat dalam menghadapi kesulitan hidup.
Kita kan ke sini naik mobil ini, mobil tumpangan, jadi akan lebih mudah ya kalau kita naik motor aja, Kak. Ya.
Nah, di dalam musim kemarau anginnya nggak segitu banyak.
Kadang ada masa kita bosan.
Kira-kira apa, Mbak, step-step yang bisa dilakukan di tingkat nasional?
Padahal sebelum-sebelumnya kita terus-menerus menunjukkan current account yang surplus posisinya.
Untuk virus, mencegah virus.
Anda tidak berada di daerah tempat tinggal Anda pada tanggal 14.
Nendang, kayak dorong itu biar gue.
Tapi yang jelas itu kalau harga ini kan bukan.
Ya, di 70 berarti ya, Bu ya.
Dan sekarang dengan lahirnya Undang-Undang OJK.
Karena penasaran dengan proses pembuatannya,
Kalau di pedesaan itu lebih banyak cabul dan persetubuhan.
Belakangan ini, ada kopi dalam bentuk gel.
Menggunakan daging sapi bagian susu sebagai bahan dasarnya.
Ya pasti aku akan mencoba untuk mengerti kenapa mereka nggak mau mempunyai anak gitu.
Atau mencari bantuan profesional sebelum mencapai titik krisis.
Memberikan BUMN di bidang pangan.
Kalau ke Indonesia sebenarnya apa sih yang paling dirindukan jauh dari Indonesia?
Nyatanya punya potensi besar di cabang olahraga surfing.
Jadi tadi kita punya dua unit ya.
Pak Oli bukan sakit karena tekanan mereka ya?
Nggak boleh apa namanya menjelaskan.
Pengunjung yang akan berdiri di Skydeck ini dibatasi maksimal 20 orang.
Atau berjalan kaki kalau rumahnya ke arah sekolah itu cukup dekat.
Jadi 150% lah.
Ya, less than 10% gitu ya.
Tak hanya melatih putri sulungnya Asyanda yang mewarisi bakat bermain selancar ombak.
Kamu harus stay, benar-benar stay dari awal buat TC-nya gitu.
Padahal nggak dijelaskan dengan baik.
Ya, karena memang kita melihat adanya peningkatan yang cukup signifikan mulai awal Desember tersebut.
Berbisa atau tidak, reptilia ini tetap berbahaya, terutama bila yang digigit sedang dalam kondisi tidak fit.
Tapi ya balik lagi, PON kan cuman kayak istilahnya event 4 tahunan sekali lah. Dan itu aku tahunnya tuh 97. 97.
Untuk per hari nggak kadang bisa dapat 300 untuk per hari.
Yang tentunya kita ketahui bisa sampai 50.000 sampai dengan 200.000 kasus per hari.
Jadi mungkin tips saya buat teman-teman yang pengen child free adalah jangan bilang child free dulu sebelum orang tuanya dapet cucu.
Ditambah dengan peran swasta.
Yang dapat mengantarkan mimpimu menjadi.
Betul. Secara umum di ASEAN.
Yang kita baru ketok itu dua peraturan Bawaslu dan dua peraturan DKPP sudah kita ketok.
Lagi menjadi pandemi dan cukup seperti sekarang ini.
Yang sangat begitu dominan pada pergerakan bursa hari ini.
Wisnu lebih tua setahun, di atas gue setahun.
Tetapi saya berikan waktu maksimal.
Sesaji kemudian didoakan dan dibawa berkeliling puri.
Dia pura-pura jadi apa, atas nama perusahaan dan lain-lain.
Ntar kita saingan narasumber dong, Mas.
Kemudian Pak Presiden membuat Perpres nomor 66 tahun 2000.
Pasak ini akan dimasukkan ke dalam lubang di rangka beduk.
Dan ini berdampak pada sekitar 56 ribu warga Kabupaten Malang.
Masyarakat Desa Adat Tenganan Pegeringsingan memeluk Hindu Indra.
Persoalan ini tidak bisa diserahkan ke kementerian teknis.
Iya, jadi seharusnya mereka lebih kita lindungi ya. Tapi sekarang kan susah kan anak-anak ya, apalagi mereka suka bermain di luar dan lain sebagainya.
Karena yuan mengalami tekanan ketika dia memberikan stimulus gitu.
Itu ada marketnya dan itu memang untuk horeca, hotel, restoran, catering.
Ya, ini menggambarkan itu sih.
Misalnya, wow, harga telur.
Yang seperti ini barangkali mungkin.
Hai hai, welcome back to What the Fact Politics.
Ya, jadi saya kalau kami lebih menyarankan kalaupun tanpa alas.
yang sudah eksis sejak lama.
Nah, kemudian tiba-tiba ada deposito suka-suka.
Dan juga seperti apa sebenarnya terobosan yang harus dilakukan.
Jadi kalau kita bicara ada alternatif patah tulang.
Merendah, Bu, merendah, Bu. Biasa. Biasa.
Salah satunya Masjid Hidayatullah Karet Semanggi.
Di mana seorang pengemudi yang bekerja dengan lebih dari satu penyedia layanan pesan antar.
Mereka kita ajarin yang benar dengan passion mereka, dengan apa.
Kepengurusan federasi baru.
Tapi kalau misalkan si Carlsen nih, dia harus daftar dulu ya tadi ya?
Sumbernya, country originnya ada dari Australia, New Zealand,
Terlebih, ada stigma buruk tentang surfing di mata masyarakat Cimaja dulu.
Kalau artis atau olahragawan, mantan atlet atau tokoh publik lainnya.
And you cannot blaming atau judging apa people's decision.
Jadi kalau demikian berarti harus sudah diatur.
Yang lagi rame kan MK dan keputusan capres cawapres.
Kasus KPK melawan Polri itu sangat serius waktu itu.
Selamat malam Mas Iqbal, selamat malam para pemirsa CNN.
Makan.
Arang batok kelapa lebih laris di pasaran dibanding jenis arang lain.
Dita, boleh di-share ke kita, diceritain bagaimana perjuangan Dita.
Oke, ini nyambung ke statement selanjutnya nih.
Ada yang merasa nilai-nilai ini mungkin kayaknya belum pasti dengan komunitas saya.
Mana yang benar, mana yang salah gitu.
Bahwa kita sudah bisa melampaui hal.
Yang pastinya kita bikin film ini dengan sepenuh hati, sungguh-sungguh, dan kita yakin banget buat siapa pun yang nonton tuh bakal entertain dan get.
Bisa melampaui target yang sudah kita tetapkan.
Meski begitu, bagi saya memang agak sulit ternyata untuk menjaga keseimbangan saat tengah berada dalam tabung.
Kok 3 tahun di Sahabat? Aku 3. 3 tahun kan? 3.
Makannya boleh steak, tapi lihat nih, sangat unik karena desain tempatnya dibuat mirip ala tenda pecel lele sesuai dengan jargonnya.
Sama-sama, thank you udah diundang. Once again, Child Free, it's all
Nah, sementara PAN itu
Aduh, itu gila banget sih.
Jadi banyak berkah dari ombak.
Di antara mereka itu kemudian dimasukkan sebagai.
Tapi para krediturnya masih harus membayar sementara mereka belum mendapatkan unit yang mereka janjikan.
Terhadap kematian dan juga tingkat keparahan akibat infeksi COVID-19.
Kalori menu catering disesuaikan dengan tinggi, berat badan, dan komorbid masing-masing pemesan.
Bisa dijabarkan kepada kami di.
Kain geringsing ini diciptakan oleh Dewa Indra seperti itu, Pak.
Sementara itu, juru kampanye senior Yes 23, Noel Pearson mengatakan.
Waalaikumsalam, Mas Heranov.
Ke mentor mereka. Nah, ini saya akan bertemu dengan Deng Erang dan sekaligus juga pengen melihat bagaimana.
Ini proses perebusan sedang berlangsung.
Ada lebih dari 600 ribu kasus infeksi saluran pernapasan atas.
Lihat nih, benar-benar bersahabat ya mereka.
Sarana ini akan dibakar bersama jenazah pada puncak upacara.
Ini bagian ya dari ekosistem ala badan.
Ya, rambut memutih kerap disebut ciri pertama dari pertambahan usia dewasa menuju lanjut usia.
Saya rasa ini perlu menjadi bahan pertimbangan untuk dikaji kembali.
Melibatkan teman-teman Kemenkes.
Terhadap serangan COVID ini, itu ternyata menurunnya drastis sekali.
6. 6. 6. 6 semester atau 6 tahun, Kak?
Itu kan bisa dikatakan itu satu rak itu tuh mungkin 75 atau 80% itu import.
Karena umumnya mereka berperang itu melawan saudara.
Sehingga berdasarkan data dari Direktorat Jenderal Pajak Kementerian Keuangan, dari total jumlah wajib pajak sebanyak 19 juta orang.
Karena yang di judicial review peraturan KPU.
Tapi entah kapan dan berapa besarnya.
Setiap karya merupakan objek penting yang membentuk ikatan nyata antara penenun, negara, dan nenek moyangnya.
Tapi memang di ruang ganti ada Pak, ada beberapa pemain yang tampak menunjukkan wah kayaknya udah euforia gitu, ada nggak Pak?
Bisa membuat rasa nyaman.
Ini ada cuaca ya, kondisi dunia, global dunia.
Jadi kayak ya udah bagus aja fotonya.
Tahun berikutnya junior NBA lagi.
Karena kan aku nggak bisa latihan juga kan full itu di Sahabat.
Jadi itu kan sesuatu yang membuat sangat nyaman gitu loh.
Karena JIZ sendiri masih bermain di Seri B.
Iklim, menjelaskan tantangannya berikut ini. Australia, like most countries, has committed to achieving.
Tentunya perlu kerjasama dari stakeholders pangan ya.
Jadi di bawah 20 tahun semuanya masih berkembang sehingga membutuhkan orang dewasa.
Di Lambaro tanggal 4 Januari 2017.
Bahkan lebih jago dari gua katanya dulu waktu SMA gitu banyak, SMA 2 Jember.
Namun ukurannya tidak terlalu besar.
Kita lihat bagaimana kemudian wacana ini lahir karena dari statement-statement yang kita kumpulkan.
Ahnan udah hafal nih, mungkin Ihsan nggak usah ah gitu.
Ya kan, Kak Arief juga baru istilahnya bersinar ya abis 2017 itu istilahnya naik terus gitu.
Yang lainnya tadi kita lihat beberapa nama besar, Timo. Ya, nama besar ya.
Dari Kerajaan Galuh yang berada di Kawali Ciamis.
Modus dan faktor penyebab kekerasan seksual terhadap anak beragam.
Thank you banget udah gabung di Secret at Newsroom. Welcome.
Anggota Komisi 3 DPR, dan Hamid Awaludin,
Aku sukanya yang plain sama yang maple syrup, itu enak banget.
Makanya ini sebenarnya isunya ada di produksi.
Orang tua juga ngasih pesan ke saya, boleh pindah ke Bali asalkan jangan lupa sholat.
Dan juga tahun baru ini yang banyak dikhawatirkan oleh banyak pihak juga.
Terima kasih, selamat sore dan sampai jumpa.
Itu satu. Jadi Jokowi akan mencari.
Dan ini yang membuat kami optimis di daerah-daerah Sumatera.
Robi Sofwan Amin, Imam Ambarwoto, Banyumas, Jawa Tengah.
Di Kampung Nastar ini ada belasan rumah usaha pembuatan kue kering.
Sebagai tiga daerah otonom baru di Papua pada Jumat.
Karena memang sampai saat ini pemerintah masih menunggu surat keputusan dari Presiden.
Nah, tapi sebelum itu Ran, sebelum kita mulai tanya-tanya nih korek-korek Bu Khofifah, kita ngingetin lagi, kita punya medsos nih Ran.
Alhamdulillah saya pertama kali pakai jilbab di Unair. Lalu.
Rampung menggoreng, masukkan kerupuk ke dalam tong di sepeda yang telah dimodifikasi.
Ketika mereka nggak pernah ketemu langsung nih.
Nggak pernah ada masalah kan? Gitu. Ini.
Ini rasanya unik sekali, kawin loh rasanya.
Jadi maksud Bu Alex itu seharusnya ini hanya ditanyakan kepada kelompok pribumi itu sendiri. Apakah itu maksudnya?
Nah, akhirnya memang potensi untuk terciptanya efek domino dari adanya aksi balasan yang jika memang itu dilakukan oleh Israel.
Dari segi pelaporannya, dari segi pencegahannya, apa yang harus dilakukan?
Karena apa pun judulnya Sandi ini adalah orang yang besar di Gerindra, punya nama besar gitu ya.
Sebagai simbol perputaran bumi.
Menyaring kotoran sekaligus menjaga kelembapan telinga. Telinga yang kering atau memiliki sedikit
Perlindungan konsumen dan masyarakat di sektor jasa keuangan.
Oh gitu. Sampai sekarang pun selesai operasi masih gagal, nggak bisa diangkat.
Oke lah, beberapa tahun terakhir ini Kementerian Pemberdayaan Perempuan dan Perlindungan Anak membuat hotline ya untuk melaporkan kasus-kasus kekerasan seksual.
Tapi pribadi saya berharap hasilnya positif dan menguntungkan.
Tetapi semua itu kan rezeki yang diberikan oleh.
Stepping yang sudah harus diukur gitu.
Karena buktinya banyak kok legend-legend kayak pemain bola apa yang jadi Grab, yang jadi gitu-gitu. Iya.
Bantuan atau donasi dari rakyat Indonesia.
Yaitu hutang kepada orang tua atau leluhur, hutang kepada guru, hutang kepada Tuhan.
Keberadaan para fotografer ini diakui cukup membantu wisatawan yang ingin mendapatkan foto berkualitas dengan harga terhitung miring.
Pengumuman pemenang akan disampaikan pada Oktober 2022.
Tetapi sebagai satu seni artistik dibunyikan ya pada waktu-waktu tertentu.
Nah, kalau pengaduannya berkaitan dengan
Yaitu vaksinasi dan kekebalan alamiah yang lain.
Sebelumnya perlu kami sampaikan pula bahwa kami juga mengundang.
Tapi yang ada pejalan kaki justru akhirnya jalan di jalan.
Ntar.
Jadi lifestyle yang sederhana dengan jalan kaki itu bisa menjaga kesehatan kita.
Itu sebagai apa namanya orang yang tidak diperhitungkan.
Ya kan? Ya satu season lah, satu seasonnya cuma main di klub doang. Nah, itu yang season yang pertama kali aku ada Srikandi Cup.
Dan kemudian penjualan drop sehingga pengembang tidak dapat melanjutkan.
Kepada SDM, kepada alat.
Karena berbayar, ya akhirnya nggak semua orang akan melakukan vaksin itu kan gitu.
Ini ada kesenjangan atau perbedaan dalam akses terhadap pangan itu sendiri.
Yakni orang tua dari Mario untuk membayar restitusi terhadap korban.
Waktunya memasak jengkol menjadi sajian yang menggoyang lidah.
Fokus ke game day kan, final juga.
Jadi jangan berdiri sendiri si trotoarnya.
Di lantai seperti ini, coba kita tekan dulu.
Para pembalap hanya menggunakan jersey lengan panjang dengan pelindung tubuh di bagian dalam.
Itu dikunyah, kenyal tapi nggak nyusahin. Dan ketika ditelan, langsung bersih, nggak ada.
Gempa terjadi di Yogyakarta.
Sayang kita tidak bisa langsung bertatap muka dengan Bu Alex. Nah, Bu Alex ini dari Canberra.
Niwayan Mutri salah satunya.
Jadi setiap pagi mereka akan berkeliling ke warung-warung.
Ya, ini kalau manjat pohon sukun pohonnya besar ya.
Dan semua masyarakat itu apa ya, banyak banyak sekali yang belum 100% apa namanya vaksin sampai di vaksin yang ketiga gitu ya.
Sedangkan tantrum ini adalah sesuatu yang memang munculnya bisa jadi tiba-tiba.
Sampai sekarang dengan Syria masih belum ini.
Pendidikan di Jawa Timur itu.
Kalau dulu kekerasan seksual itu langsung dilakukan kepada anak ya, face to face.
Permasalahan yang saat ini terjadi, yang terjadi oleh beberapa para pengembang.
Selain itu, di tahun ini selain bisa datang langsung ke kantor cabang pajak di sekitar daerah Jakarta.
Pekerjaan memasangkan sepeda motor dan juga becak menjadi bentor. Assalamualaikum.
Sampai indeks kesolehan sosial.
Seorang pasien lainnya, Molly Williams.
Pak Agung, Menteri Pertahanan Israel jelas-jelas menyatakan bahwa konfrontasi dengan Iran ini belum berakhir.
Materi yang dikasih pelatih, gimana pelatih ngebangun culture buat apa ya, buat nggak mau kalah gitu.
Ketua Umum Golkar itu ketua Dewan Pembina.
If we do not monitor these emotions in a positive
Biar ya kalau sayuran ya biar hidup sehat aja sih.
Beberapa warga setempat pun masih bertahan membudidayakan ikan berjenis ini di Kukusan.
Setelah 21 saya hanya bisa banyak berdoa.
Ni Kadek Monika Ayu salah satunya.
Mungkin ya. Tapi kan politik cair banget, Mas Ed.
Jadi selama masa sosialisasi yang berlangsung sejak tanggal 12 hingga 13 Juli.
Yang misalnya menciptakan loyalitas insentif.
Menurut Ali, warga Mampang, Jakarta Selatan,
Ini tentu nggak main main perjudian Sandiaga Uno itu.
Tapi pengembang-pengembang yang bereputasi baik itu pada akhirnya akan mencari solusi untuk menyelesaikan masalahnya.
Mendirikan rumah ibadah misalnya gitu.
Jadi agak-agak ambigu juga acara hari.
Flat foot kalau orang yang dengan kaki ceper.
Kita tanggal 6 November.
Lesi otak merupakan kelainan atau abnormalitas di dalam jaringan otak.
Tapi juga menjadi bumbu utama dan isian sup yang dikombinasikan dengan isian tom yum seperti sayur, udang, dan jamur.
Wanita asal Bandung, Jawa Barat ini lebih memilih tempat pengelukatan yang privat alias tak ramai pengunjung.
Kebiasaan merokok juga jangan merokok.
Setidaknya mulai mengarah ke arah sana ya Pak.
The last one is fake news now can look professional when you're looking at it online, whereas
Kalau ada yang sampai pingsan, ada gejala yang mungkin agak berat, kita sudah siapkan.
Satu hal yang paling signifikan karena di sini mungkin dari sistem peringatan bencana itu memang sudah sangat well developed gitu ya, terbangun dengan baik.
Di kami itu ada sumpah kader jati diri Partai Gerindra yang selalu kemudian diberikan kepada kader muda.
Dan lu katanya kemarin mau DBL All Star ini cedera tangan lu, retak katanya tangan lu.
pesta kesenian bali sudah ada sejak tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Dan mereka yang berpenghasilan tinggi hanya akan menerima setengah dari pemotongan pajak yang diusulkan.
Dan dibawakan oleh Tia Arda untuk SBS Indonesian.
Menjalankan amanat undang-undang untuk mengurus persoalan pangan lebih baik.
Dan premium economy memiliki 555 tempat duduk berwarna abu-abu dan biru.
Hartley itu adalah biasanya memegang.
Sangat berterima kasih sebetulnya pada salah satunya pada Indonesia yang terus-menerus istiqomah istilahnya.
Tapi seiring dengan adanya kekebalan yang ada di dalam masyarakat dan juga kita sudah mengetahui secara pasti bahwa peningkatan kasus itu selalu terjadi kalau ada subvarian baru.
Gitu. Orang nggak melek tentang plant based, vegan. Emang banyak juga sih selain bahkan isoman aja.
Baik, Anda kembali di Newscast, saya akan langsung ke Pak Windu.
Anak ke dunia yang penuh tantangan gitu loh.
Tapi sebenarnya kalau di OJK gitu ya Pak.
Supaya siap untuk ada di atas dan siap untuk ada di bawah.
Tapi dalam skala yang amat besar.
Karena ini adalah tempat kumpul anak K-pop.
Desa Tetebatu mewakili Indonesia pada ajang Best Tourism Village UNWTO.
Setiap pesawat memiliki cara membuka emergency exit yang berbeda-beda tergantung jenis pesawatnya.
Intensif kepada negara-negara yang selama
Kalau ini kan emang udah jelas pilihannya adalah child free gitu. Nah,
Misalnya jadi ketua Dewan Pembina Partai Golkar.
Kita perkirakan untuk tahun 2022 ini.
Jadi masalah besar yang sebenarnya kita hadapi juga bersama banyak negara-negara berkembang adalah.
Puluhan pagelaran seni tari tradisional, parade hingga pameran ditampilkan.
Dengan segala pertimbangannya, kemungkinan terburuknya, kenaikan kasus dan lain sebagainya, sudah seberapa siap untuk itu, Bu Nadia?
Kalau umpamanya kita ada satu faktor yang ini menjadi sangat penting adalah dengan berjalan kaki kita membentuk postur tubuh kita.
Dan sebagian badan dari paus sperma ini diduga terendam pasir.
Sebagai Kepala Badan Pangan Nasional tentunya melalui.
Kalau makin banyak anak obes.
Ini yang sudah dicapai ya dalam waktu 8 bulan sampai setahun loh Mbak, ini keren banget ini.
Tadi sudah mendengarkan kita berbincang dengan Piot ya mengenai kualitas udara di khususnya Jabodetabek.
Menurut P2TP2A Kabupaten Garut,
Nah, jadi ini menjadi perhatian juga bahwa artinya kemungkinan.
Kan kalau SMA kan kakak kan udah nekunin gitu kan.
Ini sih nasi sama kuahnya aja udah enak ya.
Menyiapkan sarapan pun jadi kegiatan rutin Cynthia setiap hari.
Inovasi menurut kita yang ada keperluan itu adalah gimana kita bisa mengatasi sumber-sumber ini.
Pemberian setengah dosis maupun satu dosis.
Jadi harus fokus lihat ke trek dan menggunakan rem sedikit demi sedikit.
Yang pertama saya kunjungi adalah Halte Tosari di Jalan MH Thamrin, Jakarta Pusat.
Nggak ada. Almarhum bapak enggak, ibu main volley doang kalau sore, biasanya di belakang rumah gitu sama tetangga-tetangga.
Bagi Monica, menjadi seorang dahe adalah suatu kebanggaan.
Seperti yang punya komorbid nih Mbak, ini kan perlu proteksi nih kan, gitu kan, seperti itu.
Bagian dari karakter seseorang yang mempengaruhi perbuatannya, sikapnya, gitu ya.
Jadi ketika ditanya kepada pemilih, Bapak Ibu, kenapa memilih Gerindra, pasti yang pertama yaitu adalah Prabowo Subianto.
Seperti akan munculnya varian-varian COVID-19 yang tidak terkendali.
Ini masih tergantung dari impor.
Tapi by the way Kak, kita kan udah nonton juga videonya Kak Augie tuh yang dulu 2017 Kakak dateng, terus kemarin terakhir juga 2019 juga dateng lagi kan ke Kak Augie.
Semua pidana percobaan. Gitu.
Yang memang semenjak erupsi Merapi 2009.
Nanti kita dengarkan sama-sama kenapa pemerintah mau mendorong itu.
Ripcord by iFly merupakan salah satu fasilitas permainan yang dapat dijumpai.
Ini menyebabkan produsen mengalami kerugian yang cukup signifikan.
Makanya dahulu kita bangun masjid ini.
Ging, ini gue mau jujur gak sama lu?
Kasus probable lagi yang saat ini sedang dilakukan genome sequencing.
Kalau yang idealnya stok pasar induk itu 40 atau 45 ribu ton.
Baik, Rima, tentunya harus dihilangkan ya stigma dari masyarakat.
Nggak ada aktivitas fisik di dalamnya.
Nah, ini juga bisa jadi menjadi salah satu pemicu.
Kakak perempuan yang paling besar yang mengambil alih. Jadi rumah beliau dan rumah induk itu dibeli oleh kakak. Iya. Sempat kita.
Nanti kalau putusan MK nya sudah keluar, artinya kan harus ada PKPU baru yang memasukkan frasa tentang perubahan itu.
Jumlah ini mengalami kenaikan dari tahun sebelumnya, yakni 4.162 kasus.
Kak, tapi ngomong-ngomong ini anak anak muda CLS kayaknya yang bersinarnya cukup telat juga ya.
Apa ininya kekhasannya dari PIM ini?
Tetapi menurut hitungan saya.
Maka sesungguhnya memang di masyarakat.
Memang sebenarnya ini faktanya belum dijelasin, tapi nggak ada bukti kan gitu.
Kalau ini harganya 3 juta, 5 jutaan Bapak. 5 jutaan.
Adalah pilar yang memberi legitimasi kuat pada pemerintahan yang terpilih.
Yang di mana munculnya Kristianitas bertumbuh dan berkembang di sana.
Tapi secara tiba-tiba masuk dalam revisi Undang-Undang Kementerian Negara.
Terus teksturnya lembut banget.
POJK ini akan benar-benar.
Terhadap restorannya di Google.
Surfer wanita Indonesia pun punya peluang yang sama.
Kenaikan harga komoditas utama ini juga menjadi perhatian Presiden Joko Widodo.
Mungkin ada juga sih Mbak, yang waktu itu saya membuat acara Zoom dengan pelajar begitu.
Dan itulah yang kemudian mendorong prosentasenya di atas 100%.
Yang menolak membayar restitusi untuk korban.
Yang sangat terbiasa dengan pengawasan prudensial.
Awareness atau seperti apa?
Emang kalau Putri tuh khususnya Putri ya, mau di level timnas tuh sebenarnya masih bisa bersaing jauh sih.
Apa DBL All Star gitu kemarin gue.
Menerima hasil pemilu legislatif dan pemilu.
Berapa kemudian keluarga korban yang menggunakan fasilitas tanah wakaf ini, Pak Mawardi?
Untuk menata dan mengembangkan pariwisata Tetebatu.
Hingga melebur jiwa menuju nirwana.
Udah gitu gak apa-apa lagi. Eh, Cen.
Dari situ masih berkembang ternyata unek-uneknya pejalan kaki selama ini yang sudah menjadi snowball.
Namun pada Rabu 4 Mei hingga jam 12 siang sebanyak 1.400 tiket telah terjual.
Seger banget ya. Jadi habis kita jalan-jalan ke pantai, panas-panasan.
Bisa masuk mengambil peluang ini di tengah pandemi ini. Dan satu
Gunung Agung tentunya adalah salah satu mitra terbaik kami gitu ya.
Iya. Nah ini tahun ini berarti lu main DBL kan Januari ya katanya ya? Isunya ya?
Informasi yang mereka terima, perintah yang mereka terima adalah melakukan penyekatan hingga pukul 24.00 malam ini saja.
Kita harus ngelihat secara data.
Beliau manfaatkan untuk tetap menunjukkan ke dunia bahwa beliau adalah setia.
Awal di 2024 ya, di awal tahun tidak masuk dalam prolegnas.
Tentu ini juga menjadi pertimbangan matang Jokowi.
Nah, saya jam 8 turun.
Katakanlah bolehnya itu harus ada titik di mana.
Hijau sama merah itu sih lebih ke bikin hangat sih.
Meskipun kita dapat dengan bebas membagikan pengetahuan kita.
Iya, nah itu namanya polusi hyperlokal.
Kan ada melalui tiga tahapan.
Apakah ini juga masuk dalam kelompok rentan yang akan mendapatkan vaksin gratis?
Ini diperkenalkan oleh pemerintah adalah ZOS, zona selamat sekolah.
Misalnya pemerintah kabupaten ya, menyediakan semacam pendampingan dari dinas pertanian.
Child free sedang ramai diperbincangkan.
Wah, timnya Pak Sarjito masuk.
Mas Adi, tadi ada yang disampaikan.
Ini negara-negara yang tinggi kekerasan seksualnya di ASEAN.
ini satlos posisinya beli di satu lima ratus lima puluh sampai satu sembilan ratus tujuh puluh
Tapi diharapkan pemerintah dan juga para pelaku industri bisa sama-sama mencari titik temu.
Tetapi juga melindungi konsumen dan masyarakat.
Tetapi orang ternyata pengunjung bisa masuk tanpa menindai.
Pertanda peleburan fisik dengan alam semesta dimulai.
Untuk dapat mengambil keputusan mereka.
Atau disebut tampir agar kadar air berkurang.
Juga itu adalah kesempatan untuk bisa upgrade diri.

Baik, Mbak Rono, itu tadi wawancara kami dengan pakar vulkanologi Pak Surono.
Mengayak harus sabar ya, sedikit demi sedikit agar kedelai terolah dengan baik.
Ke partai yang lain mestinya perkara biasa.
Itunya adanya di Jawa Barat.
Karena untuk rawat jalan kan selama ini kan memang kita masih belum dalam.
Tetapi hanya karena dia kurang gerak saja.
Menurut warga, air mulai masuk ke permukiman sejak pukul 6 pagi.
Fakultas-fakultas pendidikan spesialis itu.
Ini dulu sebagai pembuka sebelum saya makan semuanya.
Melainkan justru terdapat sejumlah
Produsen minyak sawit juga adalah rakyat.
Beredar di masyarakat. Jangan lupa bahwa
Gue mikir kayak, oh ternyata pelatih gue tuh kayak gini.
Ya, pemerintah sudah menetapkan harga eceran tertinggi untuk tes PCR.
Oke, baik. Bu Nadia, terima kasih sekali lagi.
Sampai dibopong tuh Pak ya.
Ring aja belum bener sampai sekarang.
Cuma Satria Muda sampai umur 23 kan?
Dan ini mungkin juga menjadi tantangan begitu.
Untuk orang pribadi di tahun 2021 ini.
Jadi kalau dia nanti bentuknya peraturan menteri.
Ternyata biarpun murah, daging di sini tetap empuk, juicy, dan sama kayak tempat lainnya, bisa pilih tingkat kematangannya juga.
Dan dalam penyajiannya bisa disajikan polos atau dengan varian isian.
Karena kalau tidak kan bingung kita bagaimana mencermatinya.
Berarti itu angkatan pertama juga DBL yang ke luar negeri ya kayaknya camp gitu ya?
CNN Indonesia dan dengerin.
Makanya regulator yang masuk.
Jc itu kalau nggak basket, dia kalau nggak kerja juga hidup itu.
Sebenarnya kasus Rizky Ridho, wasit ini Nasrullah Kabirov ini sudah menyatakan
Proses inilah yang menahan ubur-ubur terperangkap di dalamnya.
Gak kayak Audi, kalau Audi kan medok tuh.
Tapi lu belum pernah nyicipin ini senior ya?
Sama OJK termasuk soal rencana.
Padahal kalau kita lihat gerakan tangan Rizky Ridho ini kan sejatinya tidak berniat.
Mudah-mudahan kami percaya sih itu pasti akan mendongkrak penjualan REV juga.
Jadi yang seperti ini juga mesti disampaikan.
Apakah memang ada solusi paling sederhana untuk mengatasi masalah anggaran?
Untuk mengetahui informasi lanjutan dari peristiwa kecelakaan maut, sudah terhubung Pembina Yayasan Kesejahteraan Sosial SMK Lingga Kencana, Bapak Mawardi.
Tak hanya itu, banyak proyeksi dan analis yang meleset karena proyeksi suku bunga The Fed masih juga belum bisa ditebak kapan mencapai puncaknya.
Lu ini juga lah ya, istilahnya kalau mau ke Ubaya pun koneksi juga udah ada kali ya, Sen ya?
Kencana atas informasinya kepada CNN Indonesia Newsroom sore hari ini.
Maka harus agak cepat mencangkok.
Akhirnya kompres, telepon rumah sakit, besoknya langsung ke dokter, dokter bilang ya udah jadwalin operasi aja.
Nggak cuma Broadway, tapi semuanya musical.
Dan ada yang disimpan di antara lantai 1, lantai 2.
Gue juga bingung kenapa Coach Indra pada masuk.
Nah, ini jadi sebenarnya itu kan kalau misalnya kita lihat DBL gitu ya, kayak kita-kita gitu dulu.
Tadi Pak Yasona Lawli juga mengatakan ini adalah masalah klasik dari negeri ini.
Ada Juliari Batubara atau Juliari Peter Batubara.
Padahal tidak, kita masih berada di tempat.
Tetapi kan juga kembali kepada SDM-nya terkadang.
Ada afiliasi yang dalam waktu cepat.
Salah satunya terlihat dari struktur bangunan.
Karena seperti kita ketahui memang saat ini Indonesia masih belum benar-benar lepas dari pandemi COVID-19 yang melanda.
Sementara pada 2023 ada 1.114 unit untuk mengangkut 237,6 juta penumpang.
Yang sudah diajarkan Pak SBY dan Pak Jokowi.
So misinformation is basically incorrect information that people pass on without realizing that it's incorrect. Disinformation is false information that people deliberately create.
Semoga ada langkah-langkah yang membuat kita sebagai bangsa percaya diri dan bangga.
Beli ke sini khusus lokalan yang ada di Desa Ciganjeng di Kabupaten Pangandaran.
Jadi saya berusaha mendidik dia supaya punya rasa percaya diri untuk tampil.
Nah sebenarnya menurut lu pribadi cedera itu kayaknya menghambat karir lu banget ya di basket ya.
Dengan kementerian lembaga termasuk BPS.
Gue ngerasa belum 100% buat mati-matian di bola basket gitu.
Kayaknya masih susah deh kayak gitu.
Lumayan, lumayan gampang. Sebenarnya semua sekolah nggak ada yang susah sih, karena kan itu buat Indonesia juga.
Lebih kurang 15.000 ton, 15.000 ton per hari ini kelihatannya stok yang ada.
Berapa dan juga daerah yang terparah ini beda-beda kan tentu saja.
Ada shock ya dengan Australia yang orangnya sangat egaliter. Nah, di sana ini kan mayoritas penduduk kita dari 100 ribu, yaitu 90 persen itu adalah.
Ternyata waktu dicek tuh ACL-nya udah rusak banget.
Aneka kuliner tradisional ini pun menyimpan cerita.
Perjalanan mereka pun konsisten ke berbagai bencana berikutnya.
Tapi ingat, harus dibatasi ya asupannya. Jangan sampai lagi enak-enak makan, eh malah kejengkolan.
Kita udah hectic kerja di luar, aktivitas di luar.
Kalau dihitung keikutsertaannya dalam konvensi Partai Golkar.
Sehingga muncullah karya atau manuskrip.
Angka perkawinan muda pada anak-anak itu tinggi.
Dan di situ dia berpamitan kepada saya dan teman-teman.
Untuk berikutnya diambil para peternak asal lokasi terdampak yang kini juga mengungsikan.
Biaya harga pokok produksi memang sudah mengalami kenaikan.
Tentunya selain untuk penanda waktu sholat atau beribadah.
Mungkin akan ada pertanyaan kenapa kami berbeda.
Jadi keberadaan tauco yang di Indonesia tentu saja berbeda karena memang menggunakan bahan baku lokal yang ada di kita.
Ada yang hanya 5 juta.
Kalau setiap hari Senin jam 8 itu Menteri Dalam Negeri Pak Tito mengumpulkan seluruh.
Agak mirip-mirip kikil jadinya kalau dia udah ngeresep.
Alangkah konyolnya kalau kita terus berantem menghabiskan uang.
Kalau tahu mulutnya Mas Cacing ngelatih ya kan.
Pokoknya udah gak bisa macem-macem kalau di UPH.
Seperti olahraga skydiving, tubuh Anda akan dibawa melayang seakan terbang.
Untuk kita laksanakan di tempat tempat lain.
Sambil mendengarkan lagu, jadi kita harus bicara agak sedikit keras.
Sampai saat ini untuk pasokan dari Bulog ini agak tersendat-sendat.
Artinya menaati ini juga penting ya bagi pelaku agama ya.
Terkadang bisa meletus seperti gunung berapi.
Sehingga menipu penyedia layanan pengiriman dan pada akhirnya mempengaruhi pelanggan.
Jadi alas kaki itu penting sekali.
Karena kalau jengkol tidak kena bumbu yang pas,
Dalam suasana geopolitik seperti sekarang, geostrategi seperti sekarang.
Karena memang sangat rasional mereka nggak mau secara gegabah untuk include dalam proses serangan ini.
Pemerintah mengaku hanya akan fokus kepada kebijakan soal kendaraan listrik murni.
Bahwa di agama saya juga belajar itu dan ternyata ada pertemuan ruang temu ya gitu.
Gitulah Hernando. Dia bilang gitu, Pak? Iya, Hernando itu. Ke teman-teman.
Mengentertain konsumen yang nakal.
Dan juga beragam tekstur di dalam mulut saya ini.
Dan itu memang udah banyak dibicarakan publik juga. Jadi.
Ya. Tapi kalau Ibu belum pernah ngobrol berarti, Bu.
Yang tidak mewakili Partai Gerindra.
Karena apa? Terjadinya kekerasan seksual yang dilakukan orang dewasa pada anak, anak hamil, kemudian dinikahkan. Itu jalan pintas yang dilakukan.
Kalau di X kita melihat garis lucu-garis lucu itu.
Kita ingin mendorong kolaborasi lebih banyak.
Untuk pemeriksaan kualitas gedung, lalu kemudian kelistrikan.
Bentuklah sejak umur dari 20-30 tahun.
Itu atas nama dari Jasa Raharja itu sudah memberikan kepada ahli waris yang meninggal.
Penjualnya juga turun temurun dari generasi ke generasi.
Karena ke depan memang jalan 2024 cukup berliku dan mendaki.
Yang dapat menyebabkan pingsan bahkan meninggal dunia.
Jadi kayak terus kayak tiba-tiba momennya tuh nggak tahu.
Hanya menyisakan dua provinsi, Aceh dan Sumatera Barat.
Kita berhasil lawan rasa mager.
Kita sekarang sudah berbicara dengan KONI, dengan KOI juga.
Mobil pribadi atau kendaraan pribadi yang masuk ke tengah kota itu khususnya biasanya itu ada dibuat sesulit mungkin.
Di luar daerah kota besar itu untuk
Atau memang juga kalau ada perubahan hormonal, misal pada perempuan.
Sama seperti kita melakukan imunisasi dasar lengkap pada anak-anak ya, seperti BCG, DPT, ataupun HPV ya pada perempuan anak usia kelas 5 dan kelas 6 SD, tapi pada kelompok sasaran tertentu.
Sementara Muhaimin Iskandar total kekayaannya 27,28 miliar, terdiri dari 5 bidang tanah dan bangunan.
Selain jengkol lada hitam, tongseng jengkol juga jadi menu yang sering dipesan oleh pembeli.
Kalau Tatiana mungkin emang udah.
Kalau kamarnya lumayan besar.
Dia kan blind, artinya dia kan nggak bisa lihat kan.
Menghadapi Ramadan dan Lebaran.
Bentar, gue tarik lagi ya. Kemarin alasan pindah. Gimana kalau CLS nggak apa, masih lanjut di IBL atau ABL, gue nggak akan pindah.
Tapi lu cedera kaki gak pernah ya, Sen ya?
Tapi trennya masih positif gitu ke depan. Gitu.
Kemudian pemain tersebut harus bermain di level yang sangat tinggi.
Salah satunya adalah cah kangkung.
Karena kita tahu kontainer kan terbuat dari besi ya.
Udah, saya akhirnya tak gas betul itu anak.
Enam di antaranya pernah menjabat sebagai menteri di Kabinet Joko Widodo dan satu merupakan wakil menteri.
Cuman karena pandemi dan kondisi kalau di daerah kan beda kan pasti sama kota gede gitu kan.
Nah, apakah narasi-narasi ini yang saling bersautan melalui sosial media
Tapi saya keinget, saya udah janji sama diri sendiri.
Badan Pangan sudah menyelesaikan bersama Menteri Keuangan peraturan Menteri Keuangan untuk cadangan pangan pemerintah.
Yang pintunya masih utuh nih.
Terus kemudian ada 53 orang tadi yang tidak bisa kita vaksin.
Untuk menggali, menemukan, menampilkan seni budaya, serta meningkatkan kesejahteraan kepada masyarakat.
Hybrid mengkombinasikan sistem daring dan luring.
Berikutnya adalah bagaimana Starlink juga harus membuka akses untuk kerjasama jaringan atau open access.
Kalau dulu asumsi kita yang dijadikan prostitusi itu adalah anak perempuan.
Puji Tuhannya full 100% dari basket.
Nah, jadi soal ya datang dan pergi, kehilangan atau tidak, ya itu kan kita lihat dari sudut pandang masing-masing.
Nah, kalau mereka nggak selesai ke external dispute resolution.
Teksturnya yang berbeda-beda, menggelitik lidah saya nih.
Itu mulai ada peringatan hindari tempat-tempat yang rawan.
Kemudian Menteri Pertahanan Israel juga sudah menyebutkan it's not over yet.
Sinyal oposisi ini, meskipun tidak semua orang di pihak oposisi setuju.
Oh, nggak masalah ya berarti ya?
Saya kan bawa motor aja sendiri gitu.
Gue kira Jakbar tuh Jakbar kayak Sang Timur gitu gitu.
Yang pernah terjadi dalam beberapa tahun terakhir.
Banyak orang tua yang akhirnya tidak sanggup untuk merecovery dan memulihkan anaknya.
Serta kinerja emiten yang masih terjaga di tengah perlambatan ekonomi dunia.
Dan mitigasi gunung api itu bukan masalah ramal meramal.
Ngeliat gue nanti waktu tua kayak, oh ya, gue pernah gondrong tuh waktu muda.
Karena memang sepak bola jalanan, fasilitas yang dipakai pun ala kadarnya.
Mulai on-job training hingga ujian sertifikasi dari Kementerian Perhubungan.
Buruklah prognosisnya kalau terus menerus.
Yang mengusung tema atau gaya Japandi. Oh, oke. Boleh.
Sehingga bukan menggunakan kereta api jenis penumpang.
Tapi artinya berarti Sandiaga ini ada sedikit lelah begitu karena tidak di endorse Prabowo? Atau
Adalah sesuatu yang menjanjikan. Ini adalah peluang yang menjanjikan buat pengusaha-pengusaha.
Untuk mundur dari wilayah-wilayah itu, tapi kurang, tidak diabaikan oleh mereka.
Bulan madunya ini akan berlangsung berapa lama.
Yaitu mengkhawatirkan merah.
Tahun 70 merintis sedikit, sedikit, sedikit.

Pak, kalau saya mau daftar polisi bisa nggak?
Kemudian jika salah satu pihak memutus, maka akan disebar.
Tapi kalau basket sendiri, justru gue kayaknya nggak pernah deh ikut kompetisi antar SMP gitu.
Kalau dia punya paling-paling satu minggu saya kerjakan itu. Kalau dia punya kan biasa ikan seperti.
Karena itu akan mendorong masyarakat untuk.
Saya pertama kali penempatan itu memang di Mesir.
Jadi karena agak sepi April dan kondisinya juga lagi puncak-puncaknya kan, diundur Agustus. Nah, Agustus kemarin dilihat kondisi juga masih.
Di lembaga pelatihan olahraga yang melakukan kekerasan seksual itu adalah pelatihan olahraga, pelatih olahraga.
Kedua produk ini adalah Hyundai Ioniq 5 dan juga Wuling Air EV.
Pertanyaan berikutnya ketika leading 2-0 nih Pak, udah di atas angin dong.
Jadi di Minahasa Utara kejadian, lalu nggak berapa lama yang gereja yang di Minahasa Utara.
Nunggu, jadi nunggu. Jadi sejak lulus pesantren udah mulai tausiah. Kan di pesantren kan diajarin.
2 tahun, terus baru balik lagi ke Bali.
Di mana kebutuhan pangan itu sangat-sangat penting dan sensitif biasanya.
Kalau UMN tuh mentok ini Untar Cup, Prasmul Olimpik.
Oke leh, saya mau coba dulu ya memasukkan tauconya ke dalam botol ini.
Soalnya waktu 2008 tuh gue naik kelas.
Perlu barangkali dipikirin, Pak, ya.
Memperjualbelikan hubungan seksual anak secara online kepada publik.
Nah, ini harus kita apresiasi.
Buah stroberi tidak hanya digunakan sebagai topping atau garnish ya.
Tidak boleh terlalu gemuk, tidak boleh terlalu kurus ya.
Dan ini datanya dari GSM masuk kepada network dan kita bisa lihat datanya di aplikasi.
Dengan rangkumannya tentang bagaimana.
Ini yang saya perlu menjadi perhatian selain tadi ya apa.
Bagi yang ingin menjajal peruntungan sebagai fotografer jalanan,
Mengenai izin edar apa dan lain-lain.
Geringsing ditenun dengan sistem ikat ganda.
Uang pangkalnya beasiswa full, uang bulanannya dipotong, nggak full.
Karena kalau ada apa-apa tuh kita lebih mudah rely on dengan.
Jadi kita ada istilah yang baru berkembang sekitar 5 tahun yang lalu yang disebut dengan seksual eksploitasi anak online.
Baru Libama ganti nama ke lima.
Termasuk bagaimana peran Bulog yang tidak melakukan serapan di awal-awal tahun atau tahun lalu.
Kan kita juga nggak bisa klaim itu.
Jokowi ini kelebihannya adalah political skills-nya ternyata luar biasa.
Tahun 2013 gua mulai pro sampai 2016 tuh.
Terakhir ya kumpul sama DBL 2019.
Film horor tuh mestinya jadi aset yang patut dilestarikan in a way gitu loh.
Jadi pemanasan itu penting ya?
Keywords into the new tab and
Tapi tentang produknya itu dia nggak paham.
Dan justru di tempat-tempat yang seharusnya anak-anak itu berasa nyaman.
Sebab tekanan udara pada kabin menjadi berkurang, sehingga mempengaruhi suplai oksigen.
Prinsip-prinsip perlindungan konsumen.
Sepengetahuan saya kalau nggak salah satu minggu.
Tauco-tauco ini disebut tauco kering.
Yang sudah punya perdana menteri sendiri semacam itu.
Baiklah Pak Ganjar Pranowo, Gubernur Jawa Tengah, terima kasih atas penjelasannya.
Maka kami mendorong kepada pemerintah untuk ke depan dalam hal ini memang harus diambil alih oleh Presiden.
Bahkan di RT saya ini, wah, bakar sampah hari ini masih bakar sampah yang ada tambah polusi kan.
Tumbuh menjadi orang-orang yang melakukan hal-hal yang tidak manusiawi, salah ketika kemudian komentar orang-orang adalah seperti ini.
Setuju atau nggak setuju jika CLS masih main di IBL atau ABL, Kak Arif nggak akan mungkin pindah ke Prawira.
Kita cuma mendengarkan pemerintah punya rencana untuk mengeluarkan perpu.
Setiba di halte Bundaran HI, saya langsung menuju lantai duanya. Belum sampai ke skydecknya,
Dan desa di Nusa Tenggara Timur.
Dari dulu PAN itu dengan Muhammadiyah selalu bersinergi.
Mahal, tidak ada parkirnya dan lain sehingga mereka harus meninggalkannya di stasiun misalnya.
Para peneliti di Universitas Stanford Amerika Serikat menilai Indonesia sebagai negara paling malas bergerak.
Maksudnya langsung perform kan langsung dari seri pertama aja Kak Arif langsung perform gitu. Jadi adaptasi nggak terlalu susah ya Kak ya?
Ini sehari harus direndam seperti ini.

Jadi dengan teriak itu sebenarnya membantu saya untuk melepaskan semua yang ada di dalam diri.
Iya, jadi tentunya total tracing yang kita lakukan untuk ketiga kasus ya.
Dan bedanya yang digaram dengan nggak ada yang
Nggak bisa di luar deh kayaknya. Untuk di dalam juga susah sekarang. Untuk di luar pun harus banyak.
Setahu gue kan kalau ACL kan recovery-nya 6 bulan sampai 7 bulan.
Jadi brand ambassador gitulah dari Indonesia.
Ataupun jika password hilang juga bisa meminta EFIN dari pihak pajak melalui call center di 1500.
Sebenarnya seksual itu paling tinggi.
Diistirahatin sih kulitnya, takutnya dia kalau masih dalam kondisi panas.
Kita di Kemenpora telah mengeluarkan Permenpora.
Terkait dengan bagaimana instalasi itu.
Tetapi banyak pertanyaan juga yang muncul di antara masyarakat ketika Starlink ini kini beroperasi di Indonesia ya Pak.
All of those things is still possible.
Paling besar karena satu beliau itu adalah seorang menteri yang berprestasi.
Kemudian dengan Badan Kepegawaian Negara dan kementerian yang lain.
Rencananya pada 18 Agustus kereta cepat bisa dioperasikan.
Ini ada game changing moment ketika.
Sebagai faktor resiko kematian tertinggi di Indonesia.
Karena mereka memang udah tersambung dengan dunia di mana pun.
Itu Januari, operasinya Maret awal aku operasi yang Oh, baru.
Pak Mawardi, sejauh ini apakah seluruh siswa dan guru yang menjadi korban kecelakaan telah dimakamkan?
Kawasan Kuningan, Jakarta Selatan dipenuhi gedung-gedung pencakar langit.
Cekatan, Anjas mulai memotong daun pandan.
Ketika Majapahit menguasai Bali ini 1343 itu.
Iya, artinya kalau kita bicara di hilir, kesiapan fasilitas pelayanan kesehatan tentunya kita optimalkan ya.
Jadi ada satu emergency rooms yang kita siapkan, termasuk segala toolsnya kita siapkan.
Kita ingin Thohir itu kan artinya juga bersih dan suci.
Aksi-aksi apa tuh, peretasan, kebocoran data tuh terjadi di instansi-instansi pemerintah ya kan.
Misalnya kalau kecemplung ke air nggak boleh kemasukan air. Ya.
Kita akan lihat di slide berikutnya.
Hope and motivation that although there's
Sehingga seseorang dapat melepaskan segala hal negatif dari dirinya.
Di tempat ini ada 5 hektar lebih lahan bambu yang dimiliki oleh warga setempat.
RNI itu punya pabrik 5, kapasitas 268.000 ton setahun.
Keberadaan Masjid Jami Kalipasir.
Para keluarga korban pelanggaran HAM berat dan aktivis hak asasi manusia tetap konsisten menuntut pertanggungjawaban negara.
Tapi dengan pemahaman lebih lagi mengenai kualitas udara.
Termasuk Vietnam dan beberapa negara ASEAN juga sama karena produksi dalam negerinya juga terganggu.
Karena sekarang sudah diizinkan, maka mereka-mereka ini kemudian kita bisa masukkan untuk bisa disuntik.
Jadi itu ketika kita babak pertama 2-0 di ruang ganti.
Ini bisa menghambat terhadap lalu lintas mudik.

Yang pertama itu adalah program-program edukasi yang langsung menyasar kepada anak-anak yang rentan.
Kita mau kasih pertanyaan cepat buat Ibu.
Iya, dan kita juga lihat misalnya kasus mental depression.
Kita kami masyarakat kayak begini.
Kan dulu dari keluarga kayak nggak boleh kan, nggak boleh main.
Ada penggeledahan lah dan macam-macam dikaitin lah dengan itu, Bu.
Demikian Insight with Desi Anwar kali ini.
Diharapkan atau dituntut untuk punya tiga kualitas.
Iya, pasti Surabaya dulu sih kayaknya ya bu ya.
Hingga mengenakan pakaian tradisional masyarakat Korea, yakni hanbok. Untuk mencoba hanbok,
Kalau hiburan apalagi, wah pokoknya nama juara lah dari Bali istilahnya.
Next ada ex-Menteri Sosial.
Gue bisa ngejaga itu. Puncaknya dapet.
Nah, ini yang bentuk proporsionalnya.
Tadi ya, kebocoran data ya, hacker ya. Seru-seru. Karena kayaknya tuh udah 1 bulan terakhir ya.
Dan bagi saya yang paling berat sebetulnya kasus yang pertama.
Pak Yasonna juga mengatakan di anggaran tahun 2021 mengajukan sebesar 1,469 triliun untuk pagu anggaran 16,9.
Piknik itu bisa nanti di awal tahun.
Tahun 2022 surplusnya itu 1,3 juta ton.
Karena Indonesia ini ternyata ketergantungan terhadap gula ini sangat sangat tinggi.
Penentuan harga pembelian, harga penjualan yang tadinya di Kemendag sekarang sudah di Badan Pangan.
Dan tidak hanya dengan menggunakan tali, nantinya ini akan dipasang kayu di sini.
Pandemi ini memang menyebabkan suku bunga naik.
Kualitas perkeretaapian di Indonesia, di mana nanti SDM di Indonesia sudah bisa mengoperasikan kereta cepat pertama di Asia Tenggara.
Tahun yang lalu. Cuma mungkin kalau 8 tahun yang lalu kan belum terlalu booming kali ya.
Jadi harus pintar-pintar melihat.
Nasi campur Manado ini banyak diburu pecinta kuliner mulai dari pagi hari hingga malam hari.
Dalam istilah psikologi, fenomena ini pun disebut FOMO atau Fear of Missing Out.
Kan tadi Mas Edi masih belum menyebut nama perempuan nih.
Dan memiliki ombak yang tinggi, salah satu yang terbaik di dunia.
Nah, udah pada tahu kan nanti mau berbuka puasa dengan sajian yang mana nih?
Rampung dicetak, kerupuk masuk ke proses pengukusan.
Dan tentu saja tantangan seperti perubahan iklim dan cuaca ekstrim.
Guguran atau semburan abu vulkanik dari Semeru ini bukan hanya di Lumajang, Ferdi.
Itu tidak mengakui hanya satu mazhab, tapi empat mazhab. Jadi dipelajari.
Di mana setiap suara dapat disampaikan.
Karena generasi muda sendiri harus punya fondasi.
Dan itu terutama juga harus kita lakukan pada lansia.
Negara berkembang, sampai sekarang negara berkembang.
Eh, Chan itu Flywheel tuh salah satu yang terbesar loh.
Dan ketika ada gangguan dari orang luar, apa yang harus Anda lakukan?
Sempat lihat video orang gitu.
Ini kok kalau boleh tahu di spill sedikit harga yang paling standar Bichon.
Hanyalah sebuah gubuk berpondasikan empat pilar.
Sebagian besar Sulawesi, dan juga sebagian besar Papua. Ini perlu dicermati.
Tiba-tiba jadi presiden, dia tidak jadi presiden.
Dan untuk mengetahui lebih lanjut sudah bersama kami Sarbini Abdul Murad, Ketua Presidium Mercy Indonesia.
Sehingga proses pengaturan kendaraan kemudian lalu lintas juga cukup merepotkan ya, Ferdi.
Dan berikutnya.
Sebagai informasi, bambu juga merupakan salah satu tanaman dengan pertumbuhan tercepat di dunia.
Pemiliknya saat ini, Yanti, menceritakan bagaimana dulu orang tuanya mendapat nama Es Teler.
Anak-anak sekolah sama kampus tuh masih libur, mereka masih via online buat apa namanya aktivitasnya.
Gitu ya posisinya, karena mereka di 5,6 untuk tahun ini. Jadi 5,6 itu identik dengan 5,5.
Kemudian Badan Pangan juga punya hitungan.
Kemudian hari Sabtu itu kita mendapatkan konfirmasi untuk dua WNI yang pulang dari perjalanan.
Siapkan peralatan seperti kamera, laptop, atau handphone untuk mengedit dan mentransfer file foto.
Banyak penelitian juga menyatakan bahwa asma pada anak itu berkaitan dengan polusi udara. Makin tinggi kadar PM-nya, itu keluhan anak-anak dengan ISPA, asma juga akan makin. Iya, dan
Oke, nggak setuju kalau misal
Menjadi sebuah republik dengan rule of law.
I converted one person just in the baggage.
Koko lu beda berapa tahun, Sen, sama lu?
Utilize the government funding.
Yang penting selama kita merasa comfortable di rumah.
Ini ada warung yang legend banget.
Oleh fakta-fakta politik yang tersedia gitu.
Dari mulai masalah keagamaan.
Gema takbir berkumandang sebelum umat Islam menggelar sholat Id dan diakhiri dengan bersalam.
Kita sudah darurat berat.
Yang bisa buat kita dapat.
Aku pernah baca di Twitter gitu ya.
Santap ya. Kelihatannya kental, tapi kuahnya ini encer ketika masuk ke dalam mulut. Terus kalau
Jauhan, karena di Korea kan.
Mereka bisa grooming dengan baik.
KONI dan PBSI adalah lembaga yang terlibat dalam pelaksanaan ini.
Melalui sambungan daring dengan Komisioner KPU periode 2012.
Dan yang ketiga yang kita rekomendasikan itu untuk air purifier-nya ada pengukurannya jelas.
Nah, karena itu kan pangan itu salah satu dari pangan itu yang kita urusi ya.
Jangan kayak kita, ya kan?
Juta diaspora Indonesia yang tersebar di lebih dari 90 negara.
Kalau sekarang kapsul eventnya jadi di rumah aja.
Jadi ya kita pertamanya kan dari.
Sekitar 148 lembaga penyiaran belum melakukan siaran secara digital.
Kira-kira kenapa Anda tidak mau divaksin?
Waktu DBL camp parah kumatnya.
Dari luar ruangan itu memang perbedaan antara 3 tahun ke belakang itu nggak begitu besar.
Akan berpengaruh terhadap kepercayaan masyarakat. Rizky Fajar Novanto, Andika Suramanto.
Meskipun diperkirakan mungkin akan ada penurunan konsumsi.
Sangga negara itu adalah entitas yang paling
Apalagi kalau nanti diterapkan vaksin COVID-19 ini berbayar.
Kominfo akan melakukan langkah pendekatan kepada lembaga penyiaran tersebut.
Gue pengen nunjukin ke anak gue aja kayak, nih bapak lu pernah gondrong gitu.
Ini yang biasa ngelihat lele-lele begini.
Mungkin, iya. Kayaknya sebenarnya minat banget gitu ya.
Dan tidak terekspos begitu.
Berikut ini rangkuman khusus Australia Explained yang disusun oleh Amy Chin Yuang.
Nah, oleh sebab itu, ini kan sedang dibahas undang-undang pemasyarakatan.
Kayak misalnya kalau misalnya punya anak gitu.
Lalu masukkan 8 kg garam dan penyedap rasa.
Per 1 Januari 2024, vaksin COVID-19 tak lagi gratis, masyarakat harus mulai membayar jika ingin mendapatkan vaksin.
Gimana ceritanya sponsor bisa tertarik buat ke basket putri Indonesia kalau nggak pernah.
Semakin tinggi badai yang digunakan, maka semakin tinggi pula tingkat sosial keluarga penyelenggara.
Ini kan tanggung jawab moral dan historisnya kita untuk rumah sakit ini.
Kulit sapi paling lama direndam air panas selama 10 menit.
Rumah yang menghadap ke timur, tempat sucinya di timur, kayak ini yang menghadap ke timur.
Hari ke belakang berarti.
Pihak kepolisian memprediksi arus balik masih akan terjadi hingga hari Senin mendatang, sehingga kebijakan rekayasa satu arah masih akan dilakukan tergantung situasi dan kondisi di lapangan.
Pilihan PKB menurut saya.
Jadi 4 malam berturut-turut event, 4 malam berturut-turut.
Untuk mempercepat proses pengeringan.
Ataukah mereka merintis di profesi lain, dunia perbankan?
Rasanya bagus, enak ya, Kak? Mantap ya.

Yang tadi diucapkan oleh Bu Alex ya, saya bisa mengutip pandangan Noel Pearson sebagai orang indigen sendiri.
Persiapan lahan, pupuk, tepat waktu, tepat jumlah, soil test, ya.
Yang menjadi korban ya untuk eksploitasi dan menjadi korban kekerasan seksual.
Sekarang malah ada yang antar SD, malah ada kayaknya. Justru rame antar SD.
Karena kan mereka harus lebih dijaga ya.
Soalnya gue nonton di video sebelah dia ngomongnya kabupaten.
Bukan karena luwesnya dalam menari, tetapi juga karena prestasi yang utama.
Kalau kita yakin pada ajaran agama kita.
Tapi tahun ini udah mau maju lagi, fokus lagi.
Oleh sebab itu, high end product ini harus dibawa ke Indonesia.
Pada saat komponen misalnya hari orang kerjanya 30.000 per hari, angkanya akan berubah.
Ini mungkin perlu diingatkan juga tanggal 22 Januari ini diperingati sebagai Hari Pejalan Kaki.
Kami naik ke lantai 2 untuk melihat berbagai koleksi tersebut.
U22 kemarin selanjutnya gimana? Karena
Dia sering bermain surfing bersama kakaknya hingga lupa waktu.
Ya ini kan produknya kan dari sini.
Kita juga punya ikan. Ikan itu harusnya Indonesia Timur ya itu bisa cover.
Dan membuat anak-anak.
Kalau misalnya dia selamat, siapa tahu aja kalau ada sequel dia nanti bisa barengan dengan Chelsea. You never
Ini masalah political will saja gitu ya.
Tapi itu pun kita merasa bahwa kita masih punya kans untuk menang.
kopassus meminta untuk formasi ini
Bahkan sekedar menanyakan harga bale yang saya jual.
Legend itu di Kertajaya kan ya.
Penundaan penghentian layanan administrasi dan juga denda begitu.
Dan pelaksanaan quick count oleh lembaga survei itu tentunya juga diawasi oleh asosiasi dari lembaga tersebut.
Sudah selesai rekrutmen untuk.
Sehingga dia menyukai anak-anak.
Bali dengan sejuta keunikannya memiliki beragam tradisi.
Nah, untuk khusus untuk Meikarta itu memang benar pembangunan dimulai sebelum COVID.
Sehingga makin banyak populasi yang makin terlindung.
Ya, Mbak Yeni kan juga.
Jakarta dan sekitarnya maksudnya.
Anak-anak sekolah itu berjalan menuju rute yang dia lalui.
Keluarga ini keluarga-keluarga yang rentan juga, yang tidak memahami dampak kekerasan.
Semua hal yang bisa dilakukan dengan positif tentunya bisa baik dampaknya buat semua, saya pikir.
Kabupaten Lumajang ini mengariti rumputnya. Bukan untuk ternaknya, namun untuk ternak-ternak.
Tapi sebetulnya tasamuh atau toleransi di dalam NU itu dimulai dari penerimaan terhadap empat mazhab.
Tetapi kalau ditemukan mahasiswa penerima KIP kuliah.
Bahwa kita harus punya satu data nasional.
Induk organisasi olahraga masyarakat.
Kemudian sel yang memalas karena orangnya sudah lanjut usia, sel bukan aja kelakuannya malas.
Sate susu sapi ini menjadi favorit bagi para pecinta kuliner yang selalu mencarinya.
Apakah ini memang benar benar terjadi seperti itu?
Sebenarnya bagaimana sih Pak prosesnya, kemudian talent scoutingnya?
Dan itu kita sudah punya senjata yang ampuh.
Di mana investasi itu memang indahnya ke Indonesia.
Itulah dia Bali Aga atau Bali Mula.
Ada yang 9 pokok ini yang di bawah.
Patung ya, alhamdulillah alamin. Tapi seiring waktu alhamdulillah bisa ngalir. Gitu. Seiring perkembangan.
Restoran juga memiliki tablet yang disediakan oleh penyedia layanan pesan antar.
Jadi jangan terlalu yang siang terlalu terik juga ini.
Tapi nanti masih apakah ada ini, Mas?
Kalau di Malang ya saya harus naik kendaraan umum.
Jarak dekat yang didorong dengan tenaga motor. Transportasi ini dianggap lebih efektif daripada
Nah, selanjutnya banyak orang yang melihatnya bahwa dunia saat ini mengalami yaitu erosi demokrasi yang paling rendah dalam 2 dekade belakangan ini.
Rumah Bunina dirancang oleh arsitek Nabil Yusuf.
Siapa pun akan selera melihat buah durian hingga ke batang paling bawah.
Dan menjadi saksi atas dedikasi dan komitmen yang mulia.
Pembelian 3 trainset kereta rel listrik dari pabrikan Tiongkok dengan tipe KCI SFC 120V.
terserah kita juga menanti nanti ya
Oh, ini nih ternyata contoh pelanggaran markup.
Oleh sebab itu ketika mereka mengapresiasi penampilan para pemain kita.
Kepada Profesor Barbara Hartley, Dr. Henry Baiquni, Ibu Alex Gotts, dan Bapak Teddy Haryanto.
Dari pihak yayasan sekolah belum ya Pak?
Maupun tinggal datang ke kantor pajak terdekat saja.
Kemudian ya kalau mereka bisa mengikuti kompetisi internasional.
Beras khusus kita nggak terlalu sentuh ya.
Namun Iran memastikan bahwa serangan tersebut tidak akan dilakukan lagi.
Selain roti Mandarin, beberapa jajanan seperti roti kecik,
Tapi yang ini kalau ada pengaduannya mengenai perilaku.
Kabel listrik, langsung membakar balok-balok penyangga atap.
Pondasinya itu sudah ditanam gitu.
Banyak juga orang yang selain isoman juga karena stroke atau karena kanker, biasanya kita bisa.
32 tahun bayangin loh, Mas. Bosen, Pak.
Kita beli kontainer yang layak pakai dan bisa digunakan untuk rumah.
Dan ini tentu saja episode yang merupakan salah satu yang menurut saya sangat penting.
Dan kalau ada grooming atau ada sexting, apa yang harus Anda lakukan?
Saya tanya, "Dok, emang itu peluit panjang?"
Oh iya, seluruh bahan yang digunakan menggunakan kayu terbesi.
Kimia Farma, saya nanti siang rapat dengan Bio Farma, ini ada acara.
Tentunya masing-masing sajian akan memberikan sensasi tersendiri saat menyantapnya.
Di mana tiga penalti diberikan oleh Nasrullah Kabirov untuk Qatar.
Kita kira dalamnya aman juga.
Senilai 14,67 miliar rupiah, surat berharga 61 juta rupiah, satu mobil dan dua sepeda motor senilai 550 juta rupiah.
Namun infrastruktur bagi pejalan kaki berupa trotoar ini, pelican crossing, zebra cross, JPO ini sebenarnya tidak boleh berdiri sendiri kalau menurut kami.
Apalagi pas lu perform juga agak takut-takut gitu gak sih?
Jadi titik startnya itu adalah pemilu 2024.
Jadi ini nggak ada masalah apa pun.
Jadi memang bisa Anda bayangkan ini sepanas apa.
Sebagaimana isi putusan tersebut.

Boleh cerita nggak sih awal perjalanannya bagaimana ketika akhirnya di awal itu bisa menjadi penghafal Al-Quran?
Meski keuntungan yang diraih tidak sebanyak bila menjual langsung ke warga.
Nggak ada juga yang kayak, "Oke, kita siap-siap ya. Ini bakalan Charlie."
Bahan-bahan berbahaya dengan takaran dan konsentrasi tinggi dalam sampo palsu jelas berdampak buruk pada kesehatan.
Jc tuh kan rumahnya tuh di ini di Batu Nunggal dekat sekolah gue.
Kalau ini kan tradisi atau tren yang biasa banget kalau di Korea Selatan.
Setiap kejadian itu selalu kita berujung pada anggaran.
Belah ketupat. Ini tekatnya nah. Ini namanya tekat. Oke.
Untuk melindungi baik lembaga maupun orang-orang di dalamnya.
Atau dinas kesehatan kabupaten dan kota atau provinsi.
Kepada kelompok-kelompok yang rentan dan beresiko.
Dan aku memang sudah kenal banyak komunitas dari sebelum Kopi Chuseyo kan. Jadi.
Berlangsung sejak tanggal 26 September hingga 7 Oktober mendatang.
Ya, ini ngomongin ini squadnya CLS nih. Itu Jan Misael back to back pon aja ngantrinya Mario Wuysang, Arif Hidayat, baru Jan Misael tuh.
351 KUHP loh itu, Pak.
Kita percaya diri di lanjutan playoff ini. Iya.
Ketika publik mendesak, kita tahu kemarin jutaan orang berkumpul di Jakarta.
Dan apa apa saja fokus dari pekerjaan yang Sofian lakukan?
Waktu bareng sama gue tuh ada Oki Arista, lu tau?
Pak Erick Thohir sama Gibran berarti di antara empat itu ya.
Kalau pembangunan masjid ini sebetulnya tidak bisa terdeteksi ya.
Jika satu kaleng berisi 30 kerupuk ludes terjual, seorang pedagang bisa mengantongi uang Rp24.000.
Iya, jadi untuk ini namanya area air test.
Memperkirakan 17 juta orang di Eropa hidup dengan gejala long COVID.
Mau lapangan track, tinggal jalan ke samping ada lapangan KONI kan, kayak jogging track gitu.
Tapi bagaimana kita menangani ini dan mencegahnya itu paling penting ya terhadap kekerasan seksual ini.
Dengan Dirjen Pelayanan Kesehatan Kementerian Kesehatan Republik Indonesia.
Yang menjadi kepentingan-kepentingan mereka.
Dan yang paling menarik di sini menjawab.
Sebaiknya tetap lakukan pemeriksaan rutin ke dokter THT setiap 6 bulan sekali.
Kini bayi yang dikandungnya telah lahir dan menginjak usia 4 bulan.
Akan sangat krusial peran.
Kemudian juga bentuk pengancaman ya setelah ada hubungan seksual.
Artinya gini, PKPU yang sudah kita putuskan sekarang dengan regulasi Undang-Undang Nomor 7 2017.
Ya kalau menurut saya keputusannya, ya saya kan nggak bisa bilang apakah bijak, apakah nggak bijak kan.
Dan untuk membahas hal tersebut,
Tangis Y seketika pecah dan mengaku pasrah.
Untuk diperkenalkan kepada Presiden Jokowi.
Dan kita sama-sama barangkali semua pihak.
Untuk melakukan produksi minyak goreng kemasan.
Ke perguruan tinggi negeri tanpa tes.
Mungkin mereka juga punya peniringan.
Iya sih, iya sih. Eh, tapi lu ngomong-ngomong balik dari Tangerang kapan sih ke Bali?
Untuk membahasnya di studio saya sudah ditemani Alfred Sitorus, Ketua Koalisi Pejalan Kaki.
Dan biaya perawatan yang cenderung rendah.
Kini es oyen telah merambah di Jakarta dengan berbagai versi.
Nah ini menarik nih Chen, soalnya pas SMA katanya lu kembali lagi di Jakarta.
Soalnya teman-temannya pada nggak ngafalin Quran gitu ya.
Ketika di shoot ini sudah hampir 3 jam.
Nah, ini packagingnya juga ini.
Ngerti benar dan mau laporkan kepada pimpinannya.
Terutama di momen libur Natal dan juga Tahun Baru.
Dan secara konsisten menyajikan informasi faktual.
Mulai dari dinding, terus kemudian semua dikasih foto-foto wajah idolanya.
Baleg akan merevisi undang-undang perubahan tindak lanjut dari putusan MK ya.
Pelaku usaha jasa keuangan hanya karena nggak memperhatikan, ini bahasa halusnya.
Anak daerah tuh pasti lebih cupu lah daripada anak kota gitu ya.

Bir kocok mendapatkan namanya dari proses penyajian.
Tapi kalau misalnya masih muda dan kita jalan.
Karena ini kan pasti hal yang baru, harus beradaptasi dengan lingkungan baru, bahasa pun juga seperti itu.
Keberanian, masalah tulus ikhlas juga.
Nah, jadi hal yang paling penting yang bisa dilakukan itu source apportionment study sama emissions inventory itu.
Kita mulai dari beras ini yes or no aja ini.
Kalau saya ke Korea saya bawakan gudeg sebanyak-banyaknya.
Jadi rendemen itu bisa bagus, bisa di atas 11 di luar negeri.
Kemudian melanjutkan karirnya menjadi seorang ustadz pendakwah begitu ya. Terus kemudian juga.
Let's say mungkin ya generasi milenial zaman sekarang.
Setidaknya penjemuran ini memakan waktu beberapa hari.
Nah, yang kedua pelatihnya juga baik.
Itu lu emang kalau sebenarnya lu nyamannya di mana sih?
Untuk minyak curah di bulan dari Januari sampai Mei ini sudah mengalami kenaikan sebesar kurang lebih 5,75%.
Mereka akan dibuka pada mulai tanggal 2 Oktober di Northern Territory, Tasmania.
Kebijakan apakah minyak goreng curah ini.
Di awal sih di kepala udah sempet lihat gitu kan, sempet lihat video orang gitu.
Bagian tersulit dari bikin bambu.
Ya, jadi kami mungkin strateginya adalah lebih banyak lagi mengumpulkan sampel.
Apa yang dilakukan oleh Iran ini boleh dikatakan satu aksi yang cukup besar kemudian dilakukan oleh Iran.
Oleh sebab itu usul saya mungkin pemerintah dan kita semua.
Kalau kami dulu orang tua yang orang kampung.
Anu, paling anu nyebelin kalau lawan Vietnam.
Kalau misalnya pukul 10 pagi ini bagaimana? Apakah masih tersendat di sana?
Oh, nah ini yang kedua ini kenapa nih?
Bahkan wajahnya telah dihiasi oleh moda transportasi terbaru.
Ya benar sih, kalau misal mami papiku lebih ke mereka fleksibel banget sih.
Tapi yang juga nggak jangan kemudian kita lupakan adalah faktor geopolitik Iran sendiri dalam konteks adalah pengaruh Iran terhadap.
Tapi dia akan mengganggu pada pertumbuhan dari tulang belakangnya.
Mungkin itu. Jadi tadi pagi pun saya sempat mengunjungi kampus karena ada urusan.
Justru dalam kasus kasus ini kan pada takut, tidak ingin melapor, malu dan lain sebagainya.
Ya, apakah seorang atlet.
Setiap properti dibangun itu udah dianalisa bahwa ada tahapan pada saat construction mencapai level foundation.
Tapi sebelum kita masuk ke situ ya.
Berdasarkan agama dan kepercayaan itu gitu.
Dan kita meningkatkan akses kepada data yang ini.
Mereka rame-rame sampai malam.
Kemarin sih kita wawancara tim Anies di sini, Ran ya. Ya.
Jadi kita ingin memberi kesan.
Jadi memang karena ya itu udah satu pemahaman ya.
Cuman persoalannya dalam hal ini ibu kandungnya tidak mempunyai pendapatan.
Tadi sisa 12.000 ton ya Pak ya di pertengahan Februari ini.
Ya, memang ini kan juga kenaikan harga ini membuat kita ini kadangkala terkejut, Mas, ya, karena tiba-tiba ini.
Ya, nanti kami tindak lanjuti.
Bermula saat Erin menerima banyak curhatan dari orang tak dikenal ke akun media sosialnya 2 tahun lalu.
Panen itu nanti juga bulan Maret.
Dan satu lagi, perhatian juga untuk bisa kan hanya laboratorium yang tinggi harganya itu juga diperiksa.
Apalagi dulu kita punya tulisan khusus tuh.
Bahwa sesuatu yang datangnya tiba-tiba.
Adalah yang mengandung karbohidrat tinggi seperti nasi, kentang, roti, atau ubi.
Di sini ada rujak yang segar dan bikin lidah bergoyang pastinya.
Partisipasi olahraga dalam masyarakat.
Supaya sehat dan jalan kakinya.
Jadi pertemuan hari Jumat yang lalu.
Oh, eh Ging, tapi setahu gue pernah nonton di video apa gitu ya.
Bisa diberikan pada usia 6 tahun, terutama vaksin halal ya.
Nah, ternyata kereta melaju, namun koin 500 saya ini tetap bisa berdiri dengan stabil.
Kita juga menambah tambahan penerimaan di situ.
Intensitas mereka buat latihan, gimana mereka ngenekenin ke fundamental juga itu emang apa ya?
Semoga program vaksinasi gelombang kedua ini berjalan lancar.
Pak Jokowi kan memandulkan KPK dengan merevisi undang-undang KPK.
Pertama, kita potong dahulu bambu yang sudah kering sesuai dengan ukuran yang diinginkan.
Berawal dari hanya sayuran jenis selada saja, namun seiringnya waktu, ia pun mulai melakukan riset dan kini.
Biar kita bisa terbang sesuai dengan yang seharusnya.
Lembaga Perlindungan Saksi dan Korban pada Rabu menyayangkan keputusan dari orang tua Mario Dandy.
Karena itulah kain ini dianggap sebagai simbol perlindungan.
Tapi sekarang tiap 3 kilo rute itu udah banyak.
Maksudnya diusut tuntas sampai mendapatkan sanksi, apa pun sanksinya ya. Apakah itu bakal lebih baik?
Pandangnya dengan curiga ya berarti.
Tapi pada waktu pembentukan perpres itu biasanya ada proses namanya harmonisasi.
Anak ini bagus atau tidak?
Dan gula aren itu tidak ada di negara Tiongkok.
Karena aku orangnya lebih ke go with the flow aja gitu kan.
Harus disiapin juga itu kan lu paling tua juga, yang muda-muda juga di bawah. Mungkin lebih ini, lebih ganas-ganas nanti yang ke bawah-bawah.
Ada sempet mau ikut Kanina.
Menyatukan dari beberapa pihak yang ada di Australia itu.
Pemain cadangan tuh ya bisa nopang juga, bisa perform juga.
Beliau juga tentu bisa memberikan pemahaman kepada masyarakat pentingnya kita menjaga.
Kita akan menghadapi akhir tahun ya, Natal tahun baru, Lebaran, Natal tahun baru.
dalam kondisi dua ribu dua puluh satu itu enam ratus empat puluh rumah
Yang bisa terjangkau dan setelah itu bisa pembelian yang besar.
Ini orang kok masih sma gitu kan.
Misalnya ya harusnya kan sudah jelas sepeda motor tidak boleh di trotoar.
Untuk masak air, masak nasi itu kan wattnya cukup besar.
Ya kalau exhaust sih kemungkinan nonstop ya. Kalau AC ya nggak tahu juga.
Jiwa kompetitifnya itu gimana di antara bertiga nih? Kan.
Kemudian ya selanjutnya ya two state solution dan lain sebagainya.
Luas tanah berapa? Luas bangunan berapa, Bu? 250.
Mr. Deddy Loy yang sudah meranah ke banyak ini ya, banyak banyak profesi kayaknya deh sekarang ya.
Tidak peduli apa pun agama mayoritasnya, Pak. Iya.
Karena joget bumbung ini dewasa ini.
Soal Malin Kundang udah jadi ya, udah apa ya, udah tahu kan sekarang contohnya gitu ya.
Seperti antioksidan, karbohidrat, dan serat.
CNN Indonesia Insight with Desi Anwar.
Tes cepat molekuler ini memang dia itu kapasitasnya sedikit dan memang biayanya cukup besar.
Sebagai super kontestan Pilpres 2024.
Jadi di sini kita ada wadahnya untuk memberikan bagaimana joget bumbung itu yang benar seperti itu.
Jadi dia ngangkatnya susah, aku maksa. Jadi lama-lama dia kendor. Jadi nggak bisa diangkat yang kiri. Kalau barengan baru bisa. Kalau cuma kelingkingnya doang nggak bisa.
I think that is a value yang kita nggak.
Makin gak nyaman dipakai.
Antusiasme warga yang ingin melewatkan liburan di Trans Studio Theme Park.
Jangan lupa Anda juga dapat menyaksikan tayangan ini di cnnindonesia.com.
Mungkin saya sendiri, mungkin kalau saya boleh menyalahkan diri sendiri.
Sebagai seorang perempuan gitu.
Termasuk rumah sakit Indonesia yang ada di Gaza.
Pdi Perjuangan biasanya yang memutuskan siapa?
Menjaga lapangan untuk kemudian tangan bergerak.
Keuntungan buat Indonesia pelanggaran pemain Qatar gitu.
Nggak semuanya harus menunjukkan ini betul untuk emergency atau ini untuk syarat perjalanan.
Banyak yang mungkin masih kurang familiar ya.
Apakah Republik Indonesia yang kita cintai ini
Di stasiun Halim KCJB akan terintegrasi langsung dengan LRT Jabodebek.
Kalau aroma daun jeruk bisa ditambahkan serai atau jeruk nipis.
Ya, kalau kita lihat Anies Baswedan dan Muhaimin Iskandar, total kekayaan Anies Baswedan adalah 11,19 miliar.
Dia caring banget sama adiknya.
Iya bener, kompetisinya nggak lanjut itu ya waktu itu di Thailand ya.
Tadi juga ada Ibu Uni dari media.
Di bulan November, Desember, Januari.
Gitu. Tiga-tiganya lahir Cirebon. Wah, ini.
Berawal dari viral di media sosial, upaya menggambar sketsa ini berkembang menjadi kampanye donasi buku.
Kompensasi, well kalau kompensasi dari UPH, ya sebenarnya itu pinter-pinteran kita aja sih ngakalin absennya.
Nah, ini sekarang memang keadaannya seperti itu nih.
Usai bertambahnya 3 daerah otonomi baru di Papua.
Cobalah suarakan dikit-dikit.
Nah, ini menurut saya.
Kalau di medis mungkin itu seperti antiseptik.
Tetapi ingat, implementasinya betul-betul harus mengawasi.
Ya. Atau gitu, ini bisa juga pada sebagian kecil orang gitu ya menjadi simptom ada gangguan kesehatan mental.
Baik, Farid, kita berharap semoga respon cepat kedaruratan.
Panen itu sendiri yang bisa menurunkan harga beras.
Setelah mendapat tips berkebun buah durian yang benar,
Setelah itu kalian harus.
Masuk final lawan Thailand yang di final-final sebelumnya kita selalu kalah.
Izinkan kami menyampaikan jawabnya.
Bagi Anda yang melakukan perjalanan jauh, tidak perlu khawatir.
Apple telah diperintahkan untuk menarik iPhone 12 dari pasar di Perancis.
Facebook. Sumpah Mas, yang dulu lucu-lucu banget lah muka mereka.
Yang merupakan makanan atau jajanan khas kota Cilacap.
Tapi juga mewadahi para caddy yang memiliki prestasi untuk bisa bertanding.
Nah, saya sih sebetulnya menganggap bahwa harusnya nggak ditolak ya, biasa aja gitu, siapa saja bisa bicara gitu.
Ada yang langsung mau memasak jengkol jadi aneka menu favorit?
Buah sukun yang sudah matang akan lembek dan halus.
Nah, kami menyiapkan penjelasan-penjelasan ini untuk mengedukasi ke publik begitu.
Nah, variabelnya banyak sekali.
Nah, jika dibandingkan dengan harga sayuran non organik, sayuran organik memang lebih mahal.
Akan masih ada terjadi. Pertanyaan kita selanjutnya, karena kita berbicara mengenai vaksin yang kini berbayar.
Karena particulate matter PM2.5 yang debu polusi ini kecil sekali.
Nah, tadi Bung Sofyan mengatakan bahwa kenapa hal ini terjadi.
Jika Israel mengakhiri serangannya.
Waktu perumusan Undang-Undang P2SK.
Pelatih kemarin bukan seleksi.
Terus di Eropa, keliling Eropa untuk mengikuti kompetisi.
Sembari makan, boreh kemudian diusap pada bagian tubuh pemain yang terluka.
Biasanya yang dipanggil kan cuma orang-orang kota gitu.
Gue cari duit ya buat anak gitu ya.
Ini ya, kalau dari ini lu tahu di Cirebon tahun 4848 nggak Kopior?
Lebih memperkenalkan branding PAN di situ.
Tercatat 136 masjid dan 3 gereja hancur dan rusak parah sejak Israel melakukan penyerangan.
Yang disusun oleh Biwa Kwan untuk SBS News.
Karena kita tahu ya sebenarnya kan banyak sekali vaksin-vaksin lain yang belum masuk menjadi bagian daripada
All Star ya, yang skill challenge itu kalau nggak salah ya?
Kita akan bahas di Secret at Newsroom. Hari ini sudah hadir bersama saya ada Mas Kay Safori.
Jadi satu tahun terakhir Badan Pangan sudah menyelesaikan SOTK.
Pak Amit, kalau tadi Pak Jazilul mengatakan anggaran.
Deliveries. And now we're literally, I mean, even if when we turn
Ngejot merupakan kegiatan mengantarkan makanan saat hari raya kepada tetangga walaupun berbeda agama.
Lu bahas tentang Sri Kandi ya, terus.
Kita akan coba tidak saja.
Kalau misalnya makin banyak yang buka ya kita senang sih. Anak K-pop di seluruh Indonesia bakal senang.
Melainkan menjadi simbol mempersembahkan darah kepada Pertiwi.
Sampai saat ini tim relawan masih melakukan proses verifikasi.
Dana sebesar 10 miliar ini menciptakan mekanisme.
Menahan diri untuk tidak menggunakan kata-kata yang menghina.
Kapal ini membawa vaksinator menyisir kawasan pantai.
Terhadap elektabilitas pasangan baru ini.
Bagaimana dengan ketersediaan vaksin booster? Apakah mencukupi begitu, dok?
Kami masih merekam gitu, mencatat dari lapangan masih ada kasus-kasus seperti ini.
Meski peralatan listrik juga digunakan pada bagian tertentu, proses merapikan harus menggunakan alat tradisional dan secara manual seperti ini.
Kehadiran Dita mengenakan kebaya merah itu semakin mencuri perhatian.
Pengamatan kami, data kami.
Ke energi positif, misalnya saja berolahraga.
Tapi juga melon yang bentuknya lonjongnya pas, nggak terlalu ceper, nggak terlalu gendut lebar ke samping gitu.
Ya, kalau dari sisi anggaran bukan hanya Kementerian Kumham saja yang kurang.
Terus waktu SMP kan ikut junior NBA ke Piala All Star nggak ada ini, nggak ada piagam.
Jadi Sungging for the next Srikandi President.
Anjing-anjing ini juga bisa dapetin award ya kok ya.
Citizens that they represent and meet their needs, both in terms of personal security and economic growth. Brown menambahkan bahwa negara.
Jadi pemuliaan bibit, pelepasan bibit itu juga menjadi penting.
Bisa sedikit bernafas lega, itulah yang dirasakan Bidan Heni Rahmawati seiring menurunnya tingkat keterisian rumah sakit rujukan COVID-19 di Jawa Timur.
Target kita 1.340 sampai 1.400.
Itu dia. Persaingan kuat persaingan.
Salah satu cara mengatasinya adalah mereka harus punya rencana dalam hidup.
Aktivitas ikut CLS aja, latihan terus?
Dan memilih di mana suara oligarki diberi prevalensi.
Dari gerbongnya Pak Amien Rais gitu misalnya.
Sedangkan supermoto diperuntukkan mayoritas untuk jalanan beraspal dengan sedikit rintangan berupa kontur jalan menanjak, menurun, dan road jumper.
Mesin ini akan membentuk bulatan yang rendah di bagian tengah dan tinggi di bagian samping.
Background dalam 2 tahun memimpin DKI Jakarta.
Sampai SMA, sampai lulus udah gak pernah bayar.
Bagaimana tidak, dari ujung hingga ujung satunya dipenuhi oleh beragam macam makanan, mulai dari yang ringan hingga yang berat.
Karena kesulitan memperoleh transportasi darat.
Memperjuangkan isu-isu pendidikan.
Dan kayak orang selalu bilang horor itu sebuah genre yang klise dan segala macam.
Nggak bisa diucapkan lah ya karena.
Apalagi harus bersaing dengan kedai kedai kopi yang lain ya.
Dari kebutuhan lapas yang ada.
yang dilakukan Israel terhadap Palestina itu akan bisa berhenti, Pak ya.
Untuk menunjukkan kepada saya ini loh.
Dengan trek sepanjang 1,5 km.
Unit pengecekan fakta yang berbasis di RMIT University menjelaskan berikut ini.
Kok bilang. Jauh, merendah untuk meroket.
Iya. Benar, benar, benar. Belum biayanya juga kan.
Dua, menganggap bahwa dunia ini ternyata
Enggak sih, bahasa utamanya bahasa Inggris.
Atau pada saat ini atau pada saat uji coba menggunakan kecepatan 350 km per jam.
Yang menarik, donatur ini menyatakan mereka dulu sempat juga mendapatkan bantuan rumput.
Yang pertama adalah memastikan setiap sudut
Memperjuangkan isu-isu masalah apa namanya gender ya dan lain-lain.
Dan kita sounding kepada konstituen kita.
Itu kan artinya kurang lebih setengah bulan aja.
Bagaimana kemudian mengantisipasi ancaman penyebaran Omikron ini dan juga langkah-langkah taktis yang akan diambil?
Kita tunggu nanti bagaimana hasil penyelidikan dari kepolisian terhadap kecelakaan yang menewaskan 11 orang.
Dan pembangunan di Pemprov DKI Jakarta.
Maka salah satu hal yang harus
Tetapi yang penting adalah perisai itu harus.
Tentu saja ada makanan khas Bogor juga ya.
Memasuki era yang sudah kita rasakan ya secara global.
Ini cukup panjang juga nih kita obrolannya sejam juga nih.
Selama kita menyiapkan ini, Mbak Eva,
Terhadap kelahiran anak gitu. Ini.
Ada beberapa penelitian yang meneliti mengenai si charcoal ini dengan penyakit ginjal kronis.
Pertama karena dana untuk pemilu.
Ibu rumah tangga penghuni Rusun Marunda ini mengaku sudah 2 pekan ini penyakit batuknya tak kunjung hilang.
Kemudian divonis 5 tahun penjara.
Dan kenapa data-data tersebut juga masih belum bisa diverifikasi dengan jelas?
Sebelumnya juga ada Novanaya Antaka yang melaporkan dari Jakarta.
Tapi kalau seandainya pasien itu memang sudah positif,
Dan itu memang kesan baik itu.
Kalau yang kedua ini sebenarnya buntut dari yang pertama.
Jadi apakah kita akan usahakan waktunya atau seperti apa?
Karena satu hal, dia bulunya nggak rontok.
Pembinaan kepada warga binaan.
Kuliah cuma masuk waktu UAS doang.
Biarpun mereka mengetahui mereka ada kewajiban membayar.
Hati-hati untuk launching apartemen baru.
Apakah itu juga Anda melihat sebagai salah satu faktor sehingga mereka jor-joran bangun, tapi di satu sisi mereka tidak bisa mengembalikan uang pinjaman ke bank?
Tetapi bagaimana perlakuan mereka.
Ya, sebenarnya semua olahraga sih belum cukup kalau di Indonesia, nggak cukup menghidupi kalau menurut aku ya.
Oh, mesinnya lagi error.
Sebetulnya judicial review ini kan terjadi beberapa kali ya.
Jadi kalau misalnya ada hari-hari penting dari K-pop idolnya kita gitu.
Jika mendengar kata Citayam, banyak orang akan mengingat fenomena Citayam Fashion Week.
Padat juga tuh kayak.
Termasuk tahun depan kita akan ada pesta demokrasi.
Memiliki jiwa untuk betul-betul masuk ke dunia politik.
Tapi dia seolah-olah teriak-teriak di luar.
Pasti mau ditarik.
Lalu menyatakan akan tetap di Gerindra.
Bagaimana SOP merekrut seorang guru, ya, seorang apakah guru ngaji.
Misalnya Mas Emil jadi wagub ibu gitu kan.
Kalau misalnya nggak permanen, istilahnya bisa pindah-pindah.
Mendeklar itu 10 Januari. Januari.
Sudah lebih dari 200 mungkin sekarang nih.
Berbeda dengan ritual melukat yang saya lakukan sebelumnya.
Rinciannya adalah first class sebanyak 18 penumpang, business class sebanyak 28 penumpang.
Bagi masyarakat Desa Adat Tenganan Pegeringsingan, kerbau
Para calon masinis yang tengah belajar ini bisa menyesuaikan ketika sudah mulai benar-benar mengoperasikan kereta cepat Jakarta-Bandung.
Karena ini kan akan memperlihatkan profil dari kekerasan ini di Indonesia kan.
Karena mereka yang memiliki patennya, Pak Arief.
Kok terlalu kasar begitu mainnya gitu.
Di mana kita juga sebagai anggota dari Dewan Namibia.
Meskipun misalkan dia mengaku sebagai.
Nah, kenapa akhirnya itu bisa menjadi pola pikir masyarakat Indonesia?
Kayaknya Kak Kaleb tahun lalu baru dapet MVP.
Yang kita berikan ininya kepada produsennya.
Kalau hanya air saja, batu-batu nggak akan terbawa.
Karena ada semangat syiar di sana.
Sementara penerimaan tahun 2021 mencapai 44,9 triliun rupiah.
Karena menurut aku Ramenzilla itu kuahnya juga enak, pedes yang suka pedes.
Melalui penerbitan Perpres nomor 66 tahun 2000.
Pendekatan baru sehingga anggaran negara tidak banyak terserap.
Reaksi itu adalah reaksi dari apa yang
Tadi siang kita reschedule. Soalnya.
Terbilang cukup tinggi dibanding sehari sebelumnya.
Seperti yang tadi sudah diinformasikan bahwa memang di tanggal 31 Mei 2021 ini.
Untuk kain geringsing itu kami harapkan tidak ada menggunakan unsur kimia kapasnya.
Jadi sekalipun Sandi itu keluar, makanya Bang Dasko ini senyum-senyum saja.
Kita sudah di dalam satu ikatan NKRI.
DKPP tersebut gitu ya. Nah, tetapi yang harus kita lebih jauh dari itu ya, yang harus kita perhatikan adalah.

Tapi jika dilihat lebih dekat, sate yang ini memiliki keunikan tersendiri.
Ada beberapa istilahnya tradisi yang ada di Bali ini.
Ya, ini sudah merupakan kebiasaan orang di sini.
Kalau misalnya kita olahraga terus-terusan.
Sebenarnya ini kolaborasi dengan teman-teman Kemendikbud.
Yang sudah tua akan terlihat pada bagian kulit luarnya yang sudah memiliki corak atau serak.
Bahkan Bandasko sekalipun diberikan suratnya.
Tujuh wajahnya Pak Jokowi yang berbeda itu menurut Mas Eep.
Provinsi Papua Tengah memiliki ibu kota di Kabupaten Nabire.
Jadi maksudnya bagi per Januari kemarin stok beras itu adalah 25 ribu ton per 1 Januari ya. Pas.
Jadi kalau dia baru masuk darah, dia maunya langsung nyerapnya lebih banyak gitu.
Grassroots yang penting. Nah, di level government.
Ya ada bisa jadi ada faktor kesengajaan.
Dan memang berarti dengan adanya vaksin COVID-19 berbayar ini.
Ada di benak saya harus bersyukur ke Yang Maha Kuasa.
Independensi yang seharusnya menjadi pilar utama dalam penyelenggaraan pemilu.
Paling berkuasa di PKS? Emang presiden PKS?
Gue yang masuk aja remedial mulu gue Mandarin.
Selain ikan, ada juga nih pindang kaki sapi dan pindang ayam, menu di rumah makan Haja Aliyah.
Bisa cerita sedikit dan apakah bagaimana cara menggunakannya?
Justru kan kelihatan ini kalau banyak luka.
Karena semakin dia berlari akan memberikan pressure tekanan ke lutut yang memang akan malah mengganggu lututnya.
Yang seru tuh di situ, dekor-dekor di sana nanti kita bisa kumpul bareng.
Nah, itu kita juga sudah sampaikan akhirnya.
Pendengar, pada tanggal 11 September, surat perintah telah dikeluarkan untuk melakukan pemungutan suara referendum suara adat ke parlemen.
Nah, selama 13 tahun mereka punya kewajiban untuk ikut ngayah.
Mungkin karena orang lebih sadar kesehatan sekarang. Karena dulu mungkin sebelum pandemi ya udahlah.
Kebutuhan pendingin udara serta dimensi ruang bebas kereta juga tidak sesuai.
Kami mau jagain supaya Jawa Timur itu tetap inklusif dalam waktu itu ya gitu.
Apa namanya, kita mendapatkan emas.
Di situ beliau menjawab, beliau mengapresiasi permainan timnas kita.
Tapi bahwa ini bisa menerjemahkan sebagai pikiran-pikiran dasar.
Pada saat kita tidak tepat jumlah.
Ya, Mas Yuda, ya kita memberikan beberapa alternatif ya.
Akibatnya pada waktu jam makan siang dia bisa berlebihan.
Untuk dapetin informasi terbaru dari
Platform juga banyak yang tidak ramah pada anak.

Perception of how they portray men. A man.
Terhadap kelihayan berpolitika Pak Jokowi, Mas Saeb?
Berkaitan dengan pengurangan emisi di Australia.
Dan kelompok usia lain dengan kondisi imunokompromis.
Begitu foto, video dikirimkan, maka si anak akan diperas dan
Kuenya ada di dalam buah melon loh.
Be wary of your own search term biases.
Para pemberi kerja, kepada bendaharawan.
oke saya sekarang ke komisi sembilan bu kurniasih karena beberapa kali menyampaikan statement
Jadi orang tua tidak perlu khawatir ketika menyerahkan sebuah smartphone.
Dan dilihat dan dikaji oleh ITAGI bahwa manfaat untuk artinya dari rasio risk dan benefitnya masih lebih tinggi benefitnya.
I think this is literally the tip of an iceberg. I feel like we are only.
Banyak juga sekolah yang berdasarkan agama tertentu misalnya gitu.
Hal itu terlihat dari banyaknya wisatawan yang berkunjung pada Senin pagi.
Ya, kalau kalian ataupun Anda masih tertukar di awal-awal.
Nah, terus kenapa akhirnya milih Tritunggal ya? Karena mereka di Tritunggal gitu.
Bukan hanya dari Basarnas, bukan hanya dari BPBD.
Terpaksa kita bismillah, ilmu yang kita dapatkan harus kita sampaikan. Walaupun awalnya grogi, masih jadi.
Jadi wajar ketika rapornya itu di banyak kota dan kabupaten itu sangat terpuruk gitu ya.
Akhirnya tiba-tiba memelihara tadi 15 tahun.
Jadi kita pengen merubah mindset anak orang-orang di luar sana.
Kalau saat ini dari Nafasya sendiri, jujurnya susah untuk bisa benar-benar.
ada juga yang memberi uang
Gorengan, es buah gitu aja sih. Itu aja. Iya.
Kenyataannya seorang Joko Widodo bisa mengalahkan maestro maestro politik.
Tapi terbatas, tidak menjangkau secara luas wilayah Indonesia yang begitu apa namanya jangkauan internet yang luas.
Antara desa yang ada di wilayah Lumajang ini rusak.
Ibu dari mana punya keinginan untuk
Yang mungkin kita perlu tahu soal.
Pengerjaan kereta api cepat Jakarta-Bandung pun sudah mencapai 92% dan ditargetkan beroperasi pada Agustus mendatang.
Nah sekarang KPU dengan penyelenggara yang lain itu mensimulasikan karena dari tanggal 13 ke belakang itu ada kegiatan-kegiatan yang sifatnya sangat teknis.
Karena saya berasa di Indonesia belum ada guru yang capable untuk ngajarin begini.
Pertandingan itu mewakili UPH atau mewakili Indonesia?
Di bagian tengah Masjid Jami Kalipasir.
Tapi tidak semua memang yang kemudian di treat.
Sekarang yang sudah buka 45 cabang, on the way 70 cabang di seluruh Indonesia.
Agak bingung aja, tegukan pertama nih belum dapat apa rasanya.
Kemudian juga janji janji sehingga menarik warga ataupun para kreditur untuk.
Setelah lelah menari, saatnya mencoba kuliner khas Bali yang unik di Pesta Kesenian Bali ini.
Tentunya kita harapkan tidak ada lagi next menteri maupun wakil menteri yang akan melakukan rasuah.
Iya, nah kalau di Indonesia ini kita lihat ada banyak sekali orang merokok ya.
Juru kampanye hutan Greenpeace Indonesia Syahrul Fitra pada Jumat 11 November pagi menyatakan.
Itu yang saya betul-betul saya pelajari betul. Supaya saya bisa menangani, kalau enggak bagaimana mungkin saya bisa menangani kalau saya tidak tahu penyebabnya apa.
Saya dipukuli aja ya Pak, gimana Pak, nggak sabar.
Tapi ternyata di sana tidak bisa karena pertama masyarakat kita banyak TKW ya, tidak bisa keluar. Kedua, rumput itu mahal.
Sebenarnya motivasi kamu kemarin ikut lari full maraton tuh apa sih sebenarnya, Sa?
Istilahnya dari desa, kampung lah gitu.
Apa kemudian perbedaannya yang kalian set dari film ini dengan film horor lainnya?
PPOK itu penyakit paru obstruktif kronik.
Untuk beribadah di Masjid Jami Kalipasir.
Setiap toplesnya, ia menaikkan harga.
Belum latihan barengan gitu SMA lu? Belum.
Kasus ini menjadi pelajaran bagi kita bahwa kita juga punya peran untuk menjaga agar bantuan pemerintah yang ditujukan.
Ia menerima suap bantuan sosial COVID-19.
Dan itu tidak apa-apa, tidak bisa dalam waktu Bandung Bondowoso langsung selesai semua.
Beduk tidak hanya sebagai penanda azan untuk mengumpulkan orang.
Ya, jadi kalau kita lihat ya bahwa ini sebenarnya tugas pemerintah adalah memberikan perlindungan yang semaksimal mungkin.
Oke, jadi kita akan dapat kayak apa ya?
Pergerakannya over juga itu ya, artinya.
Di mana aku dapat kelas bahasa Korea, aku dapat kelas vokal, kelas dance juga.
Berarti apakah dari Kominfo sendiri berarti sudah mungkin berkomunikasi juga dengan operator lokal lainnya?
Desa wisata Tetebatu mempunyai banyak kelebihan.
Itu nggak sesuai dengan teori kita tentang Jokowi jadinya.
Oh, nembus ke halaman belakang ya. Iya, ke
Kita akan lihat nanti bagaimana atraksinya.
Democratic behavior-nya juga menurut saya tidak layak diteladani.
Bagaimana properti bangkit dari yang sekarang ini yang udah tertekan.
Mempersembahkan darah kepada Pertiwi.
Pasokan yang memadai. They've recognized that social and affordable housing.
Kunjungilah portal SBS Voice Referendum di situs web www.
Kenaikan harga bahan pokok membuat sejumlah pedagang kuliner termasuk warteg pusing tujuh keliling.
Juga ya katanya ya? Bukan.
Yakinlah ada Allah yang kan mengabulkannya.
Kita harapkan tidak ada lagi komisioner yang akan terjerat dengan pelanggaran kode etik ya Mas di kemudian hari.
Tapi kita harus tanya sama satu orang ini, Bu. Yang wawancara kita ini.
Ya, kalau boleh dibilang saya salah satu orang yang
Sementara gigitan ular berbisa hanya meninggalkan bekas dua titik dengan efek yang ditimbulkan demam dan juga nyeri.
Jadi peningkatan angka kekerasan seksual itu pada anak khususnya.
Weaving plays a part in securing, say, the ends of the canoe.
Yang menghambat itu dari bahannya.
And that these institutions repay this trust with economic growth and prosperity. Terkikis demokrasi secara bertahap telah menyebabkan beberapa negara.
Di sosmed pun ya bisa dibilang kurang aktif lah gitu.
Barely, but everyone's too scared to
Tetapi yang terjadi kemudian.
Jadi secara keseluruhan kita aman ya stok pangan kita.
Kalau kita boleh ke belakang, ternyata melelahkan juga ya menjadi seorang pengusaha tauco.
Pak Sarbini, boleh digambarkan saat ini relawan Mercy yang ada di sekitar jalur Gaza seperti apa?
Enak aja ada kriuk-kriuk kayak gitu kan.
Untuk menuju kawasan wisata di Kabupaten Berau, Anda bisa menempuhnya lewat ibu kota Berau, Tanjung Redeb, dan dilanjutkan ke Pelabuhan Tanjung Batu.
Bagaimana juga memastikan orang-orang atau mereka-mereka.
Nah, kita lihat coba dengan mata telanjang saja kelihatan sekali kalau si Nasrullah ini memimpin pertandingan itu asal-asalan ngawur begitu.
Dan bisnis model yang selama ini dilakukan itu sukses.
Jika sedang ramai, pengunjung wajib antre ya.
Akan membuat jumlah kementerian dari 34.
Daya terjang awan panas kalau sudah menjadi lahar hujan.
Wah, bisa buat mukbang dong ya. Monggo,
Dan untuk tahun ini.
Anak anak Indonesia khususnya dari kekerasan dan kekerasan seksual yang angkanya dari tahun ke tahun semakin meningkat, tentu saja ada pengaruh juga ya dari cyber ya, dunia maya.
Kadang-kadang enforcement itu cara efektif untuk melakukan sosialisasi.
Karena apa sih sebenarnya penyebab dari seluruh kejadian-kejadian yang terjadi di film ini gitu.
Oke, ini lagi khusus mengenai potret di Indonesia lebih banyak di pedesaan dibanding pada urban.
Jadi di sini lengkap hewan-hewannya, jadi ya pilih ke sini aja yang deket.
Ada layarnya dan ini untuk indoor.
Supaya toko buku Gunung Agung ini juga nggak tutup gitu.
Kita dari potensi terjangkit COVID-19 gitu, virus.
Back then I was running a department.
Yang kita impor dari Amerika itu.
Kalau bisa hal seperti ini, kalau bisa secepat mungkin untuk bisa menyelesaikan permasalahan itu, Mas.
Ini profit marginnya di kisaran.
Tolonglah gitu, masuklah polisi Bintara.
Sistem perakaran rhizoma dependen yang unik membuatnya dapat tumbuh sepanjang 60 cm.
Ini menjadi satu hal yang luar biasa dan yang paling menjadi catatan adalah.
Pakai yang tanah liat untuk menyangrai.
Dapat menikmati indahnya panorama pantai di Krui dengan berjalan-jalan.
Khususnya tadi ya, kalau memang ada kebijakan yang diberlakukan gratis untuk segmen tertentu.
Karena tadi, karena memang apa namanya perempuan yang punya kekuasaan untuk memastikan apakah akan melahirkan orang manusia atau tidak kan gitu. Jadi.
Tapi Amerika Serikat juga menyatakan bahwa dukungannya ini adalah defensif.
Nah, harusnya, ini dalam pandangan saya ya,
Wah, lain lagi tuh kalau ngomongin masalah demografi dalam konteks kalau Indonesia kan katanya nanti akan ada surplus.
Setelah memetik beberapa buah sukun yang sudah tua.
And we put safety factors in that. And the reason why we do that is because there could be variations in the population, there could be uncertainty in the science.
Dan satu hal lagi yang perlu menjadi perhatian kita adalah.
Setiap Pemda itu beda-beda juga gitu. Nah.
Dari nominal udah oke, terus kalau misalnya nggak beda-beda jauh satu sama lain,
Mendapatkan pakan bisa melanjutkan peninggalan suaminya. Saya lari sampai saya masih di kandang. Lalu
Ini terlalu kecil, tidak sesuai dengan ukuran standar.
Apakah memiliki catatan yang sama?
Campuh artinya bersatunya sungai itu.
To see the fruits of that research, much more needs to be done. But what is
Untuk menerima vaksinasi ketiga atau booster.
Jauh lebih besar, maka responnya harus lebih besar.
Memang parlemen itu tujuannya seperti itu.
Bahwa kita sudah mempunyai kekebalan yang sangat tinggi ya di populasi.
Amin, amin, amin. Dan.
Saya merasa Gus Dur punya pikiran yang sangat baik.
Kenapa maksudnya Ibu akhirnya di Pilpres 2024?
Tapi kalau untuk stik sukun harusnya yang tua-tua seperti ini.
Angkanya jumlahnya 2 ribuan itu menjadi 8 ribuan.
Kami mendapat informasi bahwa yayasan sekolah menyediakan tanah wakaf untuk pemakaman korban.
Artinya 2-0 itu belum menang gitu.
Sehingga saya ingin ada Dita Karang, Dita Karang yang lain nantinya.

FOMO yang terjadi di tengah masifnya pengaruh sosial media dapat diartikan sebagai sebuah perilaku untuk mengejar sesuatu yang viral karena adanya keinginan untuk diakui eksistensinya.
Nah, kategori tertentu ini kan juga yang kita pertanyakan bagaimana dengan pasien-pasien ataupun masyarakat yang misalnya punya komorbid ya.
Kaget sih karena aku juga nggak nyadar lagi digambar.

Yang dilakukan oleh Puslatfor atau kepolisian.
Atau ke supermarket kosong seperti yang terjadi nih sering di Eropa.
selain itu mukroni menyarankan agar usaha warteg bisa menaikan harga di warteg
Jika menghadapi konsumen yang rewel karena hasil foto tidak sesuai harapan. Meski demikian, penghasilan yang lumayan membuat Reza dan rekan-rekannya tetap bertahan menjadi
Seperti misalnya di Tampaksiring.
Tetapi ini sedang dikonfirmasi lagi terkait jenis variannya.
Tapi kita juga melakukan pemeriksaan genome sequencing ini dari sampel-sampel yang ada di puskesmas dan rumah sakit.
Pertama, perdagangan dengan negara-negara lain pasti melambat gitu ya.
Kampung Nastar yang berada di Jalan Haji Unus,
Sementara dia juga sibuk gitu istilahnya ya.
Untuk harga hewan yang biasa disebut bidi ini tergolong cukup mahal.
Misalnya tidak ada lagi pabrik dekat ini.
Jadi sebenarnya itu cukup positif seharusnya bagi kita.
Kemudian juga harganya juga diberikan kebebasan.
Cuma kayaknya kurang dilihat gitu kalau dari luar Jawa tuh.
Apakah bisa dibilang bahwa orang Indonesia
Harga di atas harga eceran tertinggi ya.
Itu artinya Jawa Barat plus Banten.
Jadi menjelang Perang Pandan kami potong kerbau yang jantan satu ekor.
Temperamen ini kan sebetulnya mengacu pada karakter gitu ya.
Karena saya sudah konsisten, sudah mulai rajin latihannya.
Tapi tidak ada salahnya untuk Anda tetap menerapkan protokol kesehatan.
Coba misalnya petani-petani lokal.
Nah, jika perjalanan berhenti di setiap stasiun, maka waktu tempuhnya
Melakukan pencabutan situasi pandemi COVID-19.
Sampai hari ini ya 90 ribu terkait dengan pandemi COVID.
Dalam sidang, DKPP juga meminta Bawaslu untuk mengawasi putusan tersebut.
Ya, nah, sebenarnya kami nggak mau terlalu jauh lah ya.
Ketua Bidang Advokasi dan Kemasyarakatan MTI Pusat Joko Setijowarno menjelaskan.
Apalagi lansia biasanya sudah ada komorbid ya.
Bukan dicat ulang ya pemirsa.
Pengguna mengatakan mereka tidak senang karena produk itu mungkin tidak aman. When I buy a product on the market.
Apalagi kalau salah tiup angin, salah tiup arah ya.
Kemudian juga Pak Gatot K, peneliti dari Center for Detention Studies.
Setelah seharian keliling kawasan Kuningan,
Bahkan kemarin Cak Imin bilang jangan sampai ketahuan Bu Khofifah.
Nggak usah diperpanjang. Ini kan.
Dalam kejadian-kejadian bencana seperti ini.
Cari ultraviolet matahari yang paling bagus sebenarnya.
Sementara itu, gigitan ular berbisa jelas dapat menyebabkan kematian jika tidak ditangani dengan tepat.
Untuk membahas hal ini telah bergabung bersama kami Ketua Harian Partai Gerindra Sufmi Dasko Ahmad.
Jadi kita bisa nyicip-nyicip, karena kan biasanya tempat lain kadang-kadang udah nggak ada ya.
Yaitu penugasan di Australia, penugasan di Uni Arab Emirat, dan juga di Rusia serta Belarus itu.
Batu-batu saja seolah-olah ngambang gitu.
Alhamdulillah lahirannya lancar, selesai juga langsung.
Tapi ada salah satu pemain nasional.
Dan kita juga melakukan apa namanya surveillance.
Jadi kalau kita lihat rumah itu makin itu, kalau dari kami ya, makin itu raw, makin itu mentah.
Kita harus menjaga agar beras ini walaupun impor.
Baiknya menggunakan pengaman, terutama bagi yang tidak terbiasa.
Saat ini PT Transjakarta masih melakukan sosialisasi secara masif di seluruh halte bus.
Tim Liputan CNN Indonesia, Surabaya, Jawa Timur.
Oh, tahu nih kasus ini, tahu kasus itu, tapi.
Tetapi kalau yang belum mendapatkan vaksinasi dua kali, ini mobilitasnya akan dibatasi sementara pada periode tersebut.
Ada Syahrul Yasin Limpo, politisi Nasdem ini merupakan ex-menteri pertanian.
Jadi sapi hidup diimpor.
Terima kasih Pak David Karto, Ketua Bidang Komunikasi dan Humas APMI.
Dan hanya bisa diakses melalui Kabupaten Malang.
Ada tiga jalur yang akan dilewati nih.
Oke Bu, nah berarti jejak politiknya berarti dari situ Bu ya?
Kok kalau bicara mengenai modal nih, orang biasa mau punya modal pelihara bichon atau mau jadi breeder bichon itu berapa minimal?
Maka KBRI akan melaksanakan kegiatan ini.
Yang menggantikan posisi kubah.
Kayak wedding aja EO pakai DP. Tapi kan tadi di pesantren gitu ya kan, pasti juga ada hafalan.
Ada PKB, ada keluarga Ciganjur.
Apa saja dampaknya? Kita akan kembali sesaat lagi.
Atau kalau misalnya aku disuruh bikin misalnya nasi uduk K-pop, mungkin nggak jadi.
Tiga hal yang kita selalu kasih sebagai tips.
Oke, baik. Wah, ini betul-betul buram sekali ya.
Pada apa yang mengantarkan mereka ke posisi sekarang.
Makanya dia mendukung Prabowo Gibran gitu-gitu kan.
Selamat malam Prof. Kadir dan juga teman-teman.
Enggak kan, gue kira udah ditawarin UPH mah udah gak usah bikin orang tua beasiswa lagi, oke aja gitu kan.
Serta banyaknya pelancong yang datang.
Kami masyarakat Tenganan adalah masyarakat pemeluk Hindu Indra.
Eh, tapi by the way kalau Surabaya sekarang udah nggak zona merah apa gimana sih?
Saya suka rumah yang rapih, rumah yang bersih.
Wah, udah nyimbangnya susah nanjak. Ya.
Selamat siang Farid. Farid, kita ingin mendapatkan deskripsi yang lebih lengkap bagaimana situasi dan kondisi di sana.
2-0 masih agak deg-degan. Nah,
Kita ingin mendapat input yang komprehensif agar persaingan ini fair.
Training ya sifatnya parsial ya.
Yang dikemas dalam bentuk sasetan dan menggunakan merek-merek terkenal.
Ketika dia harta satu-satunya, karena rata-rata ya.
Nah, airnya sudah menyusut, sudah sesuai.
Karena lebih hemat, lebih murah.
It's the first time I see such a big ceremony. I already saw a cremation last.
Berjalan kaki juga disebut membakar kalori lebih banyak dibanding olahraga berlari.
Everybody been waiting on that baby, man. I mean, it like ever since baby on baby drop, man. Ever since baby on baby drop, ain't nobody drop shit. Ya udah Chan, ini untuk menutupi inilah obrolan kita malam ini, kita main game dulu lah dikit lah.
Paling tidak calon pekebun tadi minimal harus menguasai 50% ilmu dasar.
Tapi untuk mengurus bayi ya alhamdulillah sedikit sedikit juga.
Dan tadi saya juga sempat juga ketika sudah melakukan evakuasi, tadi tim yang melakukan evakuasi juga diberi peringatan melalui sambungan radio.
Ia tidak bisa meninggalkan rumah.
Ini yang mengucapkan selamat pertama ini adalah Partai Nasdem loh.
Yang dulunya ini apa nggak didukung tiba-tiba bisa bawa provinsi juara gitu kan ya.
Selain itu juga ditambah
Langsung saja kita sapa pemilik kedai kopi Ciseo, ada Daniel Hermansyah.
Profesor Timothy Graham menjelaskan tantangan masa depan.
Oke, Will, kita tahu 2022 banyak banget industri perfilman Indonesia ini muncul dengan film-film horor ya, yang
Ya, name make news. Jelas ketika ada seseorang yang terkenal hits mendiskusikan ini, kemudian meledaklah isu ini.
Jadi kita keluarkan, nah itu kita jaga malam-malamnya ya. Oke.
Dan kemudian pembangunan mulai berjalan.
Dapat dihentikan di kotak suara.
Dengan beredarnya minyak goreng kemasan ini juga akan ke masyarakat.
Badan Pangan sudah menyelesaikan neraca pangan, neraca komoditas.
Ini karena ini udah lama gak tag kita, Bu.
Nah, ini harapannya setelah ini menjadi budaya nanti saya kira.
Karena memang kondisi ini tidak bisa ditampilkan.
Ada yang dari 34 sampai yang
Ketika sudah diumumkan pemenangnya siapa.
Jangan pernah berpuas diri, ya harus terus belajar.
Artinya dengan satu temuan ini sudah 3 korban yang ditemukan dalam kondisi meninggal dunia.
Siap nggak partneran gitu ya.
Bekerja itu nggak tahu tiba-tiba diundang.
Nah itulah, ya belum lah gimana.
Tapi gara-gara jumlah datanya itu kurang.
Terutama yang keempat terkait dengan gap antara harga eceran tertinggi dan juga harga keekonomian minyak.
Pasal 29 ayat 2 Undang-Undang Dasar Republik Indonesia.
Dan segala macam pembayaran.
Dan Inggris juga sadar akan itu.
Secara psikologi Israel mencoba untuk menggunakan ini sebagai tempat dia berlindung. Nah,
Ya, tepat di depan Masjid Agung Buntet ini terdapat sebuah alat yang kemudian disebut sebagai jam bencet.
Masih di Indonesia ini masih ada apa namanya ewoh pakewuh ya.
Benar, benar. Oh gitu, baru tau gitu.
Apakah di Indonesia kita juga menghadapi itu?
Sebagian sudah pernah beroperasi, tapi pada akhirnya mangkrak.
Jadi emang harus seimbang. Habis ini kayaknya harus butuh pijet.
Klaim bahwa masyarakat kita konservatif gitu kalau tadi Mbak bilang.
Ada latihan seolah-olah ada kebakaran.
Sekarang eranya compliant ya.
Tapi kalau itu intimidasi verbal seperti beberapa kasus sebelumnya.
Itu kiat-kiat yang bisa mengurangi sebenarnya kepadatan.
Mungkin tidak perlu kita melakukan apa namanya, melakukan.

Bahwa ini soft semuanya.
Kalau PDI Perjuangan kan kemarin habis ngobrol nih.
Sejumlah nama seperti Kailani Johnson, Suri Jabrik, hingga Cinta Hansel yang kini baru berusia 21 tahun.
Indonesia. Tanah air, Pak.
Ia menyarankan untuk memulai transformasi ini.
Saya tahu pemerintah pasti mempertimbangkan banyak hal ya.
Selain untuk meninjau ulang pemberlakuan pembayaran ini, apakah sudah tepat diberlakukan di bulan Januari ya?
Oleh tamping-tamping di lapas ya.
Ampun ya. Kenapa? Kenapa ngefans dengan IU gitu?
Nah, seperti ini kan juga harus diperhitungkan.
Dari 3 tahun lalu apa 2 tahun lalu udah kontak.
Dan dengan stakeholder terkait.
Kalau dilihat-lihat kayaknya dia setipe sama Ayu ya bu ya.
Apa di Untar kan basketnya apa?
Bahkan sebenarnya olahraga itu.
Cinta sebenarnya udah dari berapa tahun ke belakang udah main di WSL Qualifying Series.
Tentu tidak bisa kita cegah dengan baik kan.
Di mana penetapan pasangan calon presiden wakil presiden itu 15 hari sebelum masa kampanye.
Kita menyaksikan dengan keprihatinan mendalam.
Nah, Amel, jika kita bicara mengenai jumlah penumpang.
Pasti mereka pengen banget jadi dokter spesialis.
Umur berapapun berjalan kaki ini sebenarnya olahraga yang untuk kita semua.
Undang-undang Kementerian Negara sejatinya lentur dan tidak membatasi jumlah kursi menteri.
Buron dia tuh kemarin.
Momen yang ditunggu bagi umat muslim setelah satu bulan.
Saya mengucapkan terima kasih nih kepada para supporter yang sudah memberikan support dukungan kepada timnas U23 ya.
Yang di pemilu 2014 dan 2019.
Kalau ekstremisme itu yang dengan bom, dengan kekerasan yang ini ya gitu.
Yang sering menyantap lumpia basah Gang Aut sejak SMA.
Menerapkan sistem elektronik misalnya begini.
Dan harus dikembalikan kepada posisi-posisi yang
Tapi kalau kita bicara positifnya dari batch pertama atau saya sebut klaster nakes, ternyata sekarang penurunan mereka yang sudah divaksin.
Kami ada menyebutnya sebagai faktor pendorong dan ada faktor penarik.
Iya, kalau dari segi usia profilnya kira-kira yang dijadikan korban rata-rata usia.
Ia terlibat dugaan pemerasan dalam jabatan.
Kalau sudah molor lagi nanti ganti pemimpin.
Lembaga birokrasi tentu kami.
Kalau istri saya lebih ke
Tak jarang pengunjung datang kembali untuk menyantap seporsi cungkring.
Tapi by the way, Cen, itu gue ngiler loh ngeliat Kak Arif tuh tiap hari itu bakarin bebek itu di apa Kak, di buletan gitu ya, banyak gitu ya bebeknya ya.
Harapannya IU bisa jadi brand ambassador Chuseok nanti.
Jangan sampai perusahaannya untung.
Yang dilawan oleh social movement ini bukan kontestan.
Mari kita sambut si anak Bali, Michelle Kurniawan Sin.
Merah itu artinya martyrdom, kemartiran, warna darah Yesus juga.
Dan juga ada jembatan untuk menyeberang, zebra.
Oke, untuk masyarakat luas.
Ya kan, yang ada kolam renangnya. Itu.
Salah satu yang dekat dengan lingkaran kerajaan Inggris adalah doktor seni dan perancang busana Sir Harry Darsono.
Tapi kalau turun hujan ya bisa sampai 10 hari.

Anak-anak kita itu pergi kan.
Salah yang membuat Piot sendiri risau ya dengan adanya kualitas udara begitu buruknya.
Di Pasar Induk Beras Cipinang, Jakarta Timur, stok beras sulit terpenuhi sejak 6 bulan terakhir.
Karena kan di SMA, kan aku beasiswa basket dan Tritunggal itu kerja sama-sama sahabat gitu. Jadi dapet itu dari, maksudnya ya dari SMA gitu berarti ke klubnya. Oh gitu.
Atau sebaliknya, sebelum lonjakan ini terjadi, yang sudah dihitung adalah yang bukan kantong-kantong suara kami.
Tadi perlu tidak saja.
Sensor untuk mengetahui rute perjalanan paus.
Nah, ya belanjanya sudah, belajar menjadi pengusaha tauconya juga sudah.
Kalaupun hanya 30 menit per hari, tapi rutin kita lakukan, ini cukup untuk
Jakarta tidak punya sawah, tidak punya lahan yang luas, tidak punya kandang.
You can just get some keywords, open a new tab.
Dialog itu antara pemerintah dengan masyarakat itu misalnya. Hmm.
Mereka hanya bisa, mereka bisa menunjukkan tanda atau bukti bahwa mereka telah mengajukan STRP tersebut. Amel.
Nah, di Ragam Kuliner kali ini saya akan mengajak Anda untuk berburu sajian berbuka puasa yang bisa menjadi alternatif nih.
Kita mencoba menyentuh mereka lewat jalur itu gitu. Salah satu dengan rap tadi, kenapa tuh milihnya?
Ya, yang bisa berdikari.
jadi dia merasa rada banget
Maka ketika Pak Menteri Kesehatan membuka, silakan nanti di entry dulu, didata dulu.
Pasal 15 ini poin dari PKS begitu ya.
Ukuran toko buku juga akan mengecil karena tidak lagi memerlukan ruang simpan yang luas.
Ini sekarang kita lagi mau siapin bener-bener.
Jadi tentu interaksi dengan kelompok yang berbeda itu lebih sedikit kesempatannya.
Totalnya 20, sekitar 20-an satu batang.
Kenapa? Kenapa? Kenapa? Kenapa?
Itu kenapa, Pak? Tahu nggak asal muasalnya gimana?
Pokoknya semuanya bakal dimakan bareng-bareng di sini. Tapi apa aja acaranya, gimana keseruannya, langsung kita ikutan ya acaranya ya.
Saya mulai untuk pertanyaan ke Bu Nadia terlebih dahulu.
Yang kedua skill harus.
Kejadian dini hari tadi ya di Lapas Kelas 1 Tangerang.
Upacara kita standby juga di sini.
Bagaimana dengan guru? Apakah bisa dijelaskan guru tersebut?
Dan syarat-syaratnya yang jelas tuh.
Penari joget bumbung umumnya perempuan.
Dan bagaimana cek kabel-kabel listrik atau instalasi-instalasi lain.
Menurut KPAI, pada tahun 2022, pengaduan kasus-kasus kejahatan seksual terhadap anak mencapai
Selanjutnya saya akan mencoba membuat pasak dari kayu.
Bacang disajikan selagi panas ini memiliki isian jando atau tetelan dan lemak sapi yang telah dimasak dengan bumbu kecap.
Yang bersangkutan kita melakukan pengontrolan data sehingga ada beberapa.
Waktu di Surabaya tuh. Si COVID dateng kurang ajar.
Kakak kelas gue juga di mana?
jadi mobile phone mengisi dihidupi radio dan ini bukan hanya ponsel mobile
Dan harus dieksekusi saat ini juga sehingga panen itu bisa kita dapatkan 4 bulan yang akan datang.
Langsung dipanggil ke perusahaannya?
Jadi memang kami menerima notifikasi semenjak kemarin hujan mulai lebat sekitar pukul 12 lebih 50 menit, sekitar jam 1 siang kemarin.
Kilo itu kita sekitar 6.000 step ya.
Teman saya tuh liputan, Pak, di Kamboja kemarin.
Harga wajar di penggiling padi, di pedagang, harga wajar di tingkat konsumen.
Ini kali pertama nanti saya akan coba ini gimana rasanya ya.
Untuk menampilkan kesenian Bali dari seluruh kabupaten kota se-Bali.
Pemimpin oposisi Peter Dutton mengatakan dukungan terhadap perubahan pajak tahap ketiga.

PIHC itu produksi sekitar 13 sampai 14 juta.
Bisa karena trauma seperti kecelakaan.
Dan menjelaskan bagaimana eskalasi konflik yang terjadi antara Israel dan juga Iran.
Ada juga yang bilang, "Oh, the voice doesn't go far enough, tidak cukup, yang perlu itu treaty."
Karena ini kurang layak untuk dikonsumsi.
Lucu, kayak lucu aja.
Ya elah, masa iya sih mau nunda kuliah setahun dulu gitu, gara-gara PON doang.
Bagian refleksi dari kerja keras.
Karena memang cara berpikir masyarakat Indonesia masih konvensional.
Sementara kalau kita lihat total hutangnya Gibran sebesar 500.
Untuk mendapatkan layanan vaksinasi booster ini.
Pengawasannya, termasuk pertanggung jawabannya untuk sampai kepada petani kita.
Makanya ada beberapa footage video juga yang menjelaskan ketika berjalan harus mengangkat muka. Jadi mungkin kalau diperkirakan itu sekitar 1,5 meter.
Kalau sekaligus brek mungkin sekali tidak lama tapi besar.
Tetap akan menggunakan rasio akal sehat ya untuk menentukan.
Misalnya kalau ada tanaman di dalam.
Bagaimana permodalan petaninya, bagaimana produksi itu berjalan dengan baik.
Karena bibit ini tanam sekarang untuk disiapkan setahun lagi.
Bedanya masakan Dobo dengan Maluku secara keseluruhan apa?
PIN ke pacar atau apa.
Di beberapa negara Afrika iya gitu.
Of uncertainty. We absolutely crave safety and a sense of control.
Daerah-daerah lain tuh jarang yang dipanggil seleksi pun jarang untuk timnas gitu.
Yang kedua adalah edukasi kepada keluarga.
Bener, bener. Geprek Bensu nggak boleh enak-enakan.
Dilaporin tentu kan sama bank ke polisi kan gitu ya.
Pak Windu, pengetatan pintu masuk sudah dilakukan.
Tapi kalau jumlahnya dikurangi, satu orang turun, tiga orang turun, maka putarannya akan semakin keras dan tidak seimbang.
Terus kemudian KPU-nya kena etika.
Jadi sebelum lihat atau dengar dari media saya lapor.
Rakyat sampai rambutnya putih semua, ada.
Ada yang gratis, ada pula yang berbiaya ratusan ribu hingga jutaan rupiah.
Penurunan DMO ini, dan terutama karena memang dengan adanya gap yang cukup besar.
Modal bukan hal utama, namun cinta dan rasa sayang pada binatang adalah kunci kesuksesan. Yudi Yudawan, Evan.
Jadi pemerintah berkomitmen terhadap penyelenggaraan telekomunikasi yang tunduk.
Padahal dalam sehari para penjual balai bambu telah terbiasa berjalan puluhan kilometer.
Daerah. Dalam kunjungannya di Desa Growong, Gubernur Jawa Tengah langsung bertindak setelah ditemui seorang siswa sekolah dasar setempat.
Karena pasti di internal Golkar akan ada perlawanan.
Waktu itu rame juga, justru menurut gua, atau gua nggak tahu ya kalau sekarang karena gua nggak di Jember.
Kalau dilihat dari cakupan.
Sebelum penumpang melakukan tap in dan masuk ke area gate.
Yang kedua, saya pikir memang sudah seharusnya penyelenggara pemilu yang mendapat putusan DKPP.
Dibandingkan dengan paslon yang lain.
Kita memberikan kriteria bahwa untuk motor dan mobil adalah mereka-mereka yang produknya sudah 40% ke atas.
Trans Studio Theme Park Cibubur menyiapkan 19 wahana permainan dan atraksi bagi anak dan dewasa.
Menguatkan ultramikro dan mikro.
Tapi ada juga Pak yang mungkin saya butuh Anda untuk konfirmasi terkait dengan keamanan nasional.
Ini baru pertama kali banget nonton Perang Pandan.
Setidaknya ada 7 kasus dugaan kebocoran data yang mengemuka sepanjang tahun.
Juga oleh Pak Prabowo dalam berbagai kesempatan.
Dalam kajian HI kita mengenal bahwa
Kemudian di satu sisi juga bicara mengenai sektor properti.
Zafira tak menyangka dirinya tengah digambar.
Oke, oke, mentalnya udah kebentuk berarti itu orang tuh ya.
Pengetatan arus balik Lebaran 2021 ini berakhir hari ini, tepatnya nanti nih jam 12 malam.
Yang tentunya kita ketahui memang masih menjadi masalah kesehatan.
Dan alasan hidup bagi banyak gerakan sosial.
Dan cuci kembali jengkol sebelum diolah menjadi beragam sajian.
Setelah kebakaran alhamdulillah lah terang gitu kan, ada matahari masuk.
Jangan beraktivitas atau hati-hati waspada tinggi bila beraktivitas di Sungai Kobokan.
Jadi misalnya mengenai cadangan pangan pemerintah.
Upaya perdamaian yang dilakukan oleh Kementerian Agama Kota Tangerang Selatan berhasil meredam.
Istilahnya lu kan udah lama juga ya lu di MP.
Rasanya sih tidak pernah kita dengar pidato-pidato Bu Mega yang semurka 2024 ini kan. Ya.
Puji Tuhannya aman yang kiri.
Jadi kalau misalnya mereka emang mau fokus ke PON,
Sedangkan gue banyak ngelihat temen-temen gue yang seangkatan.
Curhat nih Bapak nih.
Itu bukan berarti akhirnya pemilih di Sumatera Barat akhirnya balik badan gitu kan.
Lebih lanjut, Dr. Samuel menambahkan bahwa menu sarapan yang ideal bagi anak
Tapi kita kembali ke jumlah steps.
Saya wanti-wanti bahwa COVID ini untuk kasus-kasus yang berat, kalau kita
Namun, bagi Anda yang pernah mengalami cedera atau penyakit tertentu,
Jadi dari hulu ke hilir itu sebenarnya kan.
Rata-rata sekali atau dua kali seminggu, ia menghadapi masalah dengan supir pengiriman.
Baru kita bicara mengenai swasembada gula.
Usut punya usut, usaha kuliner ini telah dimulai sejak tahun
Yakni orang tua terdakwa, agar pemenuhan restitusi itu terjadi.
Tetapi yang jadi perhatian pasar adalah potensi lebih panjangnya.
Untuk menunjukkan arah, menunjukkan jalan kepada yang meninggal.
94 saya sempat membaca ada warga yang menjadi korban.
Pada saat dia turun dari kereta, jalan ke lokasi atau lewat yang.
Oke, ini simbol kejantanan pria.
Cenderung mengalami penurunan rata-rata minyak, harga minyak, harga rata-rata minyak goreng.
So that's a shortfall.
Pantai Cimaja di Pelabuhan Ratu, Jawa Barat yang
Yang tidak bisa diakses melalui jalur Lumajang.
Juga pasti merupakan sesuatu yang perlu kita perhatikan.
Salah satu klub IBL Carlsen akan ambil nih.
Jadi sesuai judulnya adalah Di Balik Ingar Bingar Childfree.
Kemudian yang ketiga tentu adalah ada kebijakan yang khusus kepada industri teknologi.
Jadi ceritanya gini, saya lumayan aktif di Twitter dulu ya.
Sehingga soal halal haram dan keamanan sebenarnya menjelaskannya tidak terlalu rumit kok.
Minute play juga mungkin lebih banyak kali ya kayak 2017 jadi lebih pede juga ya kayak mainnya ya.
Apakah bisa jogging atau lari itu?
Tapi dari segi tidak mengeluarkan polusi.
Yang naik dua kali setahun sesuai dengan inflasi sebagai usulan lain untuk mengukur biaya hidup.
Tapi kalau yang anak CLS hampir pasti semuanya kuliah di Ubaya.
Ya, ini pasti mencerminkan lah kondisi pada keseluruhan ya, memang semakin lama semakin meningkat ya.
Waktunya membeli sajian utama hari ini.
Dan kita lebih banyak.
Tidak terjadi mismanagement atau misantisipasi.
kalau panasnya mantep tiga harian lah ya kalau enggak bisa sampai seminggu
Nah, ini juga bagian dari conduct ini.
Nah, faktor eksternal banyak pengaruh.
Pada laga perdana 10 November, timnas akan menghadapi Ekuador.
Sampai akhirnya lulus SMP itu diajakin ke Sahabat. Nah, jadi pertama kali masuknya ke klub itu sebenarnya kelas 1 SMA.

Dan itu sangat possible, Mbak Desi, dan inilah ada Badan Pangan Nasional.
Nah, sejak kapan nih mulai berdakwah, terus tadi juga sempat menyisipkan ada lagu-lagu, bahkan nge-rapnya juga, ini sejak kapan dilakukan?
Tidak hanya itu, kulit di sepanjang tubuhnya juga terkelupas.
Kalau misalkan kita pada malam hari, kita spotnya bagus gitu. Iya.
Informasi masyarakat di mana mereka melihat ada warga atau kenalan mereka.
Bulan suci Ramadan ini tentu saja permintaan terhadap kebutuhan pokok semakin meningkat.
Mendengarnya apa sih market conduct gitu.
Dan itu hukuman sosialnya lebih besar.
Khususnya yang di timnas sepak bola.
Berhasil lulus dan tahun depan kita akan lebih rileks lah gitu.
Lantas siapakah di antara ketiga pasangan Anies Baswedan, Muhaimin Iskandar, Ganjar Pranowo Mahfud MD, dan Prabowo Subianto?
Dan maka kita lihat kemarin itu ada penjarahan yang dilakukan oleh warga.
Kelas 1 Tangerang telah bergabung bersama kami.
Beliau merupakan seorang mufti atau penasihat agama para sultan Keraton Kanoman Cirebon.
Gimana caranya pun juga saya akan merawat cucu saya.
Kemudian bagaimana agar anak tersebut tidak mencoba yang pada akhirnya dia menjadi kecanduan konten-konten yang membahayakan dirinya dan masa depannya.
Karena tak kunjung mendapat pekerjaan yang sesuai dengan keahliannya di bidang pariwisata.
Kadang kebawa emosi jadinya kayak mutung ya kan, bad mood apa segala macem.
Kalau sebuah negara upaya pemberantasan korupsinya bagus, berada di angka 100.
Masjid Jami Kalipasir sesungguhnya.
Ya, kalau ngelihat ini memang salah satunya kenapa putih.
Masyarakat kan tidak terpesona hanya melihat sosok yang dikagumi.
Jadi saya kira Muhammadiyah ke depannya dan pemilih-pemilih Muhammadiyah ke depannya.
Jadi banyak pemain pemain mainstream di toko buku ini karena kesuksesan di masa lampau itu agak agak comfort zone gitu ya.
Bu Lia, tadi sudah mendengar penjelasan dari Pak Kadir.
Sehingga Bupati Lumajang kemarin mengatakan bahwa butuh bantuan.
Jadi memang kerjasama langsung sama petani ya, beli. Iya.
Saya kan kebetulan kan deket sama Coach Indra itu kan.
Perbedaannya sangat signifikan dan sebagai tenaga kesehatan saya juga merasakan sendiri ya.
Jalanan, jangankan besok kayak malamnya aja.
Kalau replacement memang kadang-kadang yang selalu kita tekankan adalah mungkin secara fungsi untuk yang.
Luar biasa sih orang-orang di sini, sangat luar biasa.
Menanggapi keputusan DKPP, calon wakil presiden nomor urut 2.
Kayak gak mungkin lah lu bisa ngalahin gue gitu.
Apakah alasannya ini masuk akal nggak untuk misalnya ke tempat lain atau mendapatkan sesuatu yang lebih baik begitu?
Bagian dalam kulit sulit terlepas ya.
Agustus, September beliau datang lagi.
Timnas Indonesia tergabung dalam grup A.
Wah, kita lihat loh, Tegar itu sudah.
Yang dua dosis sekarang sudah mendekati 52% lah.
Tanpa ketahuan. Tinggi gudangnya berapa sentimeter, Bu Nina?
Sedangkan kontainer bekas berukuran 40 feet atau seluas 12 kali 2,4 meter seharga 30 hingga 40 juta rupiah.
Ya, pertama, setuju apa nggak setuju?
Anak-anak, tua atau muda boleh berduel.
Penurunan PCR ini apa juga akan berpengaruh ke kualitas
Tapi jangan khawatir, Anda bisa mengetahui sejarah transportasi publik Jakarta di Museum Mini Tapak Tilas Transjakarta di sini.
Begitu lulus dari Bintara, saya.
Dengan kecepatan operasional maksimal yaitu 350 km per jam.
Kemudian juga ada proses penegakan hukum yang tegas ya kepada pelaku-pelaku kejahatan seksual.
Pertama, mungkin perlu saya luruskan.
Tetapi dikatakan bahwa kejadian ini masih lebih kecil dibandingkan kejadian yang memang bukan disebabkan oleh vaksin.
Dan bahwa high end product ini harus ada satu buah mekanisme.
Waktu itu ada itu Bu ya, pasti Ibu juga mendengar.
Sebagai yang open system dengan manual ya.
Sultan Abu Al-Mafakhir itu.
Maka saran, masukan, dan kritik.
Bahan makanan yang seharusnya WBP WBP ini bisa tadi ya ditahan di luar ya.
Bukan cuma diserahkan pada perempuan.
Harvester, terus kemudian pakai bibitnya yang.
Karena ada ikatan emosional yang rendah antara orang tua dan anak misalnya.
Ini adalah produk yang dari sisi kehidupan sehari-hari kita lumayan baru.
Kayak males aja buat kerja.
Tapi persoalannya ternyata kan lebih dalam dari itu.
Nanti yang saya pastikan lama-lama kemungkinan akan terbiasa.
Kapolda dan Kapolres se-Indonesia oleh Presiden.
Ini bagaimana dok dengan kondisi ini, apa harus apa, bagaimana.
Ini dianggap sesuatu yang normal, kenapa masih ada kekerabatan?
Jadi kalau misalnya sekarang rata-rata per hektarnya 5,25 ton per hektar.
Ya, Ya kan, kayak ya udah begitu aja.
Aku
Iya, ya kalau kita tidak merasa terancam.
Until we get a freeze and cap on rent increases.
Sehingga mungkin memang kalau disebutkan penyebabnya dari segi curah hujan dengan intensitas yang terus-menerus itu mungkin penyebab.
Isinya adalah mengatakan bahwa.
Dia merasa dia nggak kekinian, dia merasa dia kecewa sekali dengan dirinya karena kehilangan momen itu misalnya.
Saya yakin pemerintah ada di pihak yang semuanya gitu.
Ia mengatakan bahwa berita utama saat ini sering kali mendorong munculnya informasi palsu di media sosial.
Ini baru pertama kali terjadi ya?
Ada masalah apa sih Mas Eep dengan Pak Jokowi?
Ini pelajaran ya buat kita, terutama bapak-bapak di dewan.
Jadi dalam prosesnya itu mau saya susah, mau saya senang,
Jadi jumlahnya juga kecil.
Lahir dengan bisa berat badan rendah.
Kasus-kasus misalnya suatu ketika di X ada keramaian karena ada seorang Muslim.
Di mana terdapat posko pemeriksaan swab antigen secara acak bagi para pemudik yang kembali ke arah Jakarta.
Dari data BPS, produksi padi Provinsi Jatim Januari hingga Desember 2022.
Kalau membandingkan dengan negara-negara lain.
Bahwa kita memang berada di lingkungan yang.
Buat aku pun yang membaca, wow, plot twistnya seperti ini gitu.
Tapi lu mulai basket katanya masuk ke itu ya, apa? Klub lu tuh CLS ya? Dari kecil ya? Kelas 2 itu? Atau bukan?
Nah, yang situasional ini seberapa jauh lebih besar atau lebih tinggi angkanya dibanding dengan yang preferensial?
Kerap mendapat penolakan warga.
Lu udah beres kuliah, berarti kan lu balik Semarang.
Dan satu-satunya beras yang ada sekarang adalah.
Itu juga selalu saya baca, nggak paham.
Tapi tetap kelas Mandarinnya tuh lumayan banyak. Dan ada levelnya gitu. Jadi Michelle tetap aja di sini, yang lain udah di sini.
Bersih ya untuk kita beraktivitas.
Soalnya kalau misalnya aku lihat teman-temanku, mereka dilarang biasanya karena nilainya jelek.
Rasanya itu gurih, manis.
Tapi jangan dikurangin anggarannya.
Artinya kita bisa mengganti cabai yang rasa pedas dengan beberapa seperti lada hitam, cabai, dan lain sebagainya.
Kebetulan tadi baru selesai operasi pasien dengan osteoartritis, perempuan 55 tahun ya.
Dan orang tuanya terkait posisi anak yang dilahirkan.
Kemudian rata-rata satu bulan berarti 2,5 juta ton.
Karena di satu kota ada banyak banget tempat.
Apakah ruangan kita harus memiliki air purifier?
SDI. Jadi saya ulang.

Nah, itu daya rusaknya hebat.
Untuk satu pasien kan nggak harus satu divisi aja, tapi harus berapa.
Media sosial dihebohkan dengan kejadian yang menimpa maskapai Korea Selatan Asiana Airlines pekan lalu.
Jadi kecepatannya luar biasa, sementara orang tidur.
Kemarin itu ketika pertandingan selesai, langsung saya buatkan surat protes ke AFC atas kelakuan perlakuan wasit.
Dan sekarang kita tahu bahwa Rumah Sakit Indonesia dijadikan oleh Israel sebagai markas mereka.
Dahelah yang bertanggung jawab membuat ramuan untuk mengobati luka para trune saat Perang Pandan digelar.
Salah satunya adalah ngaji pasaran.
Jelas dibandingkan ya caleg-caleg yang lainnya.

Masih ada ekspansi kredit di sana karena ekonomi mulai pulih gitu ya.
Ketika dicek melalui sinar ultraviolet, uang dari HS diketahui palsu dan pengelola hotel melaporkannya kepada polisi.
Sebenarnya sama untuk meningkatkan tanggung jawab.
Cukup banyak variasi jenis jenis pangan yang menjadi wewenang oleh Badan Pangan.
Bahwa untuk HET minyak goreng.
Kompetisi di World Qualifying Series (WQS). Bersama peselancar.
Jadi pusat dan Jawa Timur tuh makin lancar tuh.
Dan sudah melalui pengujian sebelum dijual di pasaran.
Kelezatannya. Clarissa Aradia, Daud Thompson, Jakarta.
Dan itu yang juga dimandatkan, diamanatkan.
Di persimpangan yang kritis ini.
Nah, di tengah upaya Tiongkok melakukan stimulus untuk mendorong perekonomian mereka.
Jadi kita langsung hadirkan orangnya nih yang ditunggu-tunggu ya Ran ya. Iya. Ini semua menanti-nanti. Termasuk kita juga menanti-nanti ya. Hari ini kita kedatangan Ibu Khofifah Indar Parawansa.
Anak bukan hanya menjadi objek kekerasan, tetapi juga dia dikomersialisasi, tubuhnya diperjualbelikan untuk kepentingan bisnis seks.
Nggak tahu sih, kayak mungkin udah nyaman kali ya.
Ada katanya ada knee replacement atau gimana kalau misalnya ototnya atau.
Sejak pertengahan tahun 2022 lalu, pria berusia 34 tahun yang akrab disapa Osha ini rutin dan konsisten menekuni dunia lari.
Sampai gue satu semester kayaknya nggak kuliah gitu.
Allocated for direct investment by government.
Maka akan dilakukan penyuntikan yang di Kota Semarang.
Itu operasi ACL meniskus yang kedua.
Ya, tahun depan ya kita sekitar 2 sampai 3 juta lagi.
Gue bilang kenapa gue berpikiran seperti itu, apa segala macem.
Bisa rekomendasiin satu spot foto terbaik di JPO Pinisi ini? Saya nanyain ke Kak Adam deh.
Nomor telepon, ya kami tadi di telepon langsung ke sini.
Tapi kan kita seperti kita ketahui ya, seperti penyakit nonton bola Indonesia nih, Pak.
Jadi point by point itu dibahas oleh kementerian lembaga terkait.
Kedua, dari tekstur sampo.
Mereka bisa mendapatkan vaksin COVID-19 gratis.
Praktiknya melibatkan pembelajaran dan mewariskan pengetahuan pembuatan alat dari para sesepuh.
Dalam arti keluar dari dapur titik pemasakan.
Aku relate-nya sama waktu itu ya kejadian di Kejurnas.
Makanya gue sampai 2017 tuh kayak gue ngerasa gue lebih pede karena gue tahu apa yang udah gue latih.
Saya rasa Pak Prabowo punya banyak keunggulan kompetitif dan komparatif.
Yang sudah beberapa puluh tahun ini terlupakan.
Karena emang kan adaptasi dan segala macam emang butuh proses yang lama.
Waktu itu polisi juga, Kombes Ibnu Istika.
Dan sayangnya di Indonesia penghukuman kepada mereka tidak melalui mekanisme yang benar.
Dan karena ya ini bisa merusak ya segala macam postur ini.
Waduh, meskipun sudah dilakukan berkali-kali, tapi lumayan susah juga ya.
Aku selalu mikir kalau idol itu memang bukan.
Didirikan oleh sekelompok pedagang Tionghoa yang menetap di kawasan Karet Semanggi.
Yang menyebutkan wakil menteri.
Ini yang kemudian membuat para petugas sangat berhati-hati, termasuk juga menghalau masyarakat karena tadi pagi ada kabar banjir lahar juga di sekitar kawasan Sumberwuluh.
Tidak harus ya hotel menyediakan.
Banyak pengalaman pahit yang dialami para penjual balai bambu.
Jadi mereka punya tim pengendali inflasi daerah.
Hampir seluruh bangunan pesantren sudah modern.
Selama ini kita punya satu istilahnya yang punya ini ya.
Nah, yang jadi masalah adalah ketika bicara struktur, ketika dibangun itu akan bisa mengubah kultur.
Ya harapannya normalnya sekolahnya biasa aja, jam sekian bubar gitu, jam sekian bubar gitu.
Apakah saya sendiri sama Ivan.
Kemudian keinginan dari presiden terpilih dan wakil presiden terpilih ini.

Tapi dalam hal ini adalah publik bukan publik seperti yang sekarang ya.
Sini paling paling di sini gitu.
Sebelum menyeruput kopi jengkol, saya lebih dulu mencicipi aneka masakan jengkol yang ada di warung makan ini.
Yang beberapa poinnya nanti akan saya sebutkan apa saja yang dikritisi ya klausulnya.
Terus saudaranya gimana tuh? Ada bisa cerita nggak?
War in the Middle East, so we've got the Palestine and Israel.
Platform media sosial ini dibangun untuk menayangkan iklan.
Dijaga. Ini kayaknya waktu sudah mulai agak-agak tipis.
Dan proses pembinaan menggunakan.
Mending gak usah main daripada kenapa napa kan.
Adonan kerupuk tetap menggunakan ikan asli.
Story with the weaving or fibres of plants.
Maksudnya kalau misalkan lu ada temen temen dari daerah gitu kan yang lu kenal bisa.
Dan ini sudah seizin Pak Ketua Umum.
Menghormati protokol sangatlah penting.
Yang jelas ada satu wilayah yang di wilayah Lumajang ini.
Weaving is just one word in English. In first mother tongue language, there's lots of different words for it because you're actually talking rather about the process and the product.
Dengan ancaman hukuman 15 tahun penjara. Muhammad Yanuar Komarudin, Surabaya, Jawa.
Itu harus tidak ada impunitas.
Terus rencananya juga setelah di Surabaya kemarin, gua mau buka di Jember. Udah April tuh rencananya mau buka tuh. Macem-macem lah pokoknya, ayam geprek, bebek itu, ayam kanton, bla bla bla.
Iya, tentu saja petani juga, konsumen juga, ya distributor juga.
Sehingga ketika kita akan membuka pintu itu akan sangat berat, lebih berat dibandingkan kita membuka di darat.
Logistik, penyimpanan, pendistribusian, sampai dengan end customers.
Ini saya bukannya pelit tenaga untuk mukul ya.
Cuman kualitasnya kan beda, jelas turun.
Dengan elektabilitas caleg juga nanti.
Karena informasi yang kita dapatkan.
Dan itulah yang kemudian sebetulnya menjadi sumber kecemasan.
Dulu kalau kita main juga siapa yang mau nonton ya kak ya?
Dan kita memikirkan medium and long term.
Untuk bagi para pejalan kaki sebenarnya sudah masuk kategori darurat pejalan kaki sebenarnya.
Ketipunya di mana, pasti susah dia.
Jangan ragu untuk ke dokter THT jika Anda merasa ada masalah pada pendengaran.
Salah satu inisiatornya koalisi pejalan kaki juga.
Kecil dulu bukan CLS, namanya Arco klubnya.
Yang mau masuk kita terima, yang mau keluar silakan, nggak apa-apa kan gitu.
Praktik pengoperasian KA cepat tak hanya dilakukan dalam kelas.
Cuci bersih dahulu menggunakan sabun untuk menghilangkan serabut kecil dan juga kotoran.
Lalu Jokowi juga langsung meninjau gudang Perum Bulog.
Wah, itu maksudnya operasi di ini berarti di apa? Disambungin atau apa tuh berarti?
Bagi mereka, street soccer adalah permainan baru.
Tapi faktanya tadi data-data Pak Is tadi.
Berbeda dengan halte-halte sebelumnya yang kita kunjungi,
Yang kedua, Gerindra ini adalah partai politik yang sudah memiliki basis konstituen yang loyal.
Ditarik sama Tomang Sakti dulu.
Kalau misalnya aku udah pengen, misalnya nih, aku udah mikir, aku udah, maksudnya mikir mateng ya, bukan cuma yang pengen ini itu doang gitu.
Kami nggak mau kejadiannya seperti di Jakarta.
Apa peraturannya nggak boleh, timnas senior nggak boleh main di.
Kemudian ada nama Novi Rahman Hidayat, Bupati Nganjuk pada Mei 2021, tersangka jual beli jabatan.
Partainya masih akan mendorong pembekuan sewa.
Harus menjadi perhatian kita sama-sama.
Intinya motivasinya, semangatnya dibangkitkan kembali.
Yang santai katanya hukum daripada fakultas-fakultas yang lain.
Untuk menentukan masa depan kita dengan keputusan yang akan memperkuat fondasi demokrasi.
Konsumsi makanan berserat saat sarapan adalah pilihan terbaik.
Hanya kemudian mereka bermain defensif yang hanya memberikan sokongan, bantuan persenjataan, dan seterusnya.
Saya timbang itu hampir.
Yang main kan biasanya anak-anak keren tuh ya kan.
Wah, bisa 1 kuintal lebih.
Dan cukup viral juga ketika Bapak lagi.
Kasus terinfeksi sangat luar biasa besar.
Distribusi itu mana daerah surplus, mana daerah defisit.
Ular tidak berbisa akan meninggalkan bekas gigitan gigi kecil-kecil berbentuk melengkung seperti tapal kuda dan menimbulkan perdarahan.
Dan jangan lupa bahwa salah satu lagu Secret Number yang judulnya Love Maybe.
Yang mendekati memang di CRRC.
Dibutuhkan perawatan atau grooming yang tepat agar bulu dan bentuk Bichon menjadi rupawan.
Waktu Ramadan itu sempat muncul nonis takjil war.
Yang membuahkan resiko yang lebih berat.
Pak Kapolri ini memberikan izin.
Selain dengan masalah anggaran tapi juga kebijakan manajemen di lapas.
Ketika ingin melakukan vaksin COVID-19, ini tersedia di mana?
Kompor-komporin juga untuk ya udahlah lo kayak gini-gini biar.
Iya, soalnya gue liat di story-nya Prawira waktu itu kan pada ngumpulnya di Villa Kuldesak ya kayak waktu itu ya?
Menariknya, perang pandan di desa ini telah menjadi magnet bagi wisatawan.
Tadi yang saya katakan di kajian itu.
PT, transportasi online, bis, dan ojek membuat pendapatan pengemudi bentor masih belum meningkat.
Ke-13 hitung kegiatan-kegiatan teknisnya itu memadai atau enggak.
Produksi itu berbanding lurus dengan kesejahteraan petani.
Nah, supaya semakin jelas, kita langsung icip-icip es teler, es campur, dan es oyen yuk.
Capek membuat egg roll, saya kemudian dibuatkan jus sukun.
Sebuah tradisi makan bersama dengan duduk melingkar.
Tetapi kalau kemarin itu nggak banyak juga nyampein alasan bahwa dia ingin mengimplementasikan diri di tempat lain.
Selamat malam, Mbak Dea. Ya, Pak Sarbini, boleh
Dengan melewati anak tangga dan benteng besar, layaknya tembok Cina atau The Great Wall.
Biasanya itu terkait dengan ibadah, itu pelarangan ibadah.
Jadi saya dari bermacam-macam bloodline saya campur untuk jadi yang sekarang.
Bagaimana skema vaksin homologus dan juga heterologus yang diterapkan pemerintah?
Nah, ini perlu ada setting kebijakan yang baru.
Kita hitung rata-ratanya mungkin UMR dapat lah.
Sebagian besar penerima vaksinasi di taman yang baru diresmikan pada 2021 lalu ini.
Nah, data itu sendiri sampai sekarang belum jelas clear.
Tapi bagaimana rute menuju sekolah itu.
Walaupun tentu saja lagi-lagi.
Kalau di kampus kan suka ada ini.
Jessica Harkins, mengatakan bahwa SSI ini menawarkan program yang diberi nama Building Stronger Families.
Sakit-sakit tapi nggak seberapa, nggak sebanding dengan bangga.
Dan Jawa Timur untuk membayar pajak, menyampaikan SPT tahun.
Kalau yes, impact-nya apa?
Gue kehilangan orang nih, siapa yang kerja katanya.
Tetap perlu diungkit. Tapi bagi
Suasana hari terakhir di batas pelaporan pajak di kantor Direktorat Jenderal Pajak Jawa Timur 1.
Sebuah negara tidak punya kewajiban.
Sehingga juga itu juga menghindari adanya penumpukan di
Baik Pak Trubus, kami simpulkan sedikit.
Apaan sih itu maksudnya? Yang itu kayak gitu gitu tuh apa sih?
Dari nama-nama yang disebut. Ya.
Ya, kemudian Pangko Armada 2 Surabaya.
Bagi saya sederhana, kalau kita melihat angka angka statistik survei yang sepanjang kita lakukan beberapa tahun ini.
Ada pula pertunjukan akrobatik yang dengan terampilnya pasangan ini bergelantungan di udara.
Tapi kemudian di tahun 2020 kita lihat angkanya berada di
Mengatakan bahwa di beberapa budaya, para pria ini sering dianggap sebagai kepala keluarga.
Gelaran e-sport kali ini melibatkan banyak kementerian.
ternyata orang orang yang bawa tentang steak disini katanya enak banget dan akhirnya kita penasaran
Dan tentu di dalam pemberian materi keagamaan itu.
Yang berlokasi di Kecamatan Sikur, Kabupaten Lombok Timur, Nusa Tenggara Barat.
Seberapa sulitnyakah mengantarkan makanan tepat waktu dan setidaknya tetap hangat?
Antara apa yang terjadi di Indonesia ataupun tren secara global, Bung Sofyan, mengenai pola kekerasan seksual terhadap anak ini?
Mempunyai arti dan peran yang sangat penting bagi kehidupan suatu bangsa.
Sementara tadi Pak Hamid juga mengatakan kasus kriminalitas.
Kemudian Juni 2018, Syahri Mulyo, Bupati Tulungagung, menjadi tersangka suap proyek jalan dan mendapatkan vonis 10 tahun penjara.
Sebagainya. Sebenarnya tanpa telur gini, ini seporsi gini Rp17.000 tanpa tambah telur.
Mengikat tali persaudaraan dan tentunya tradisi pulang kampung. Lantas bagaimana dengan umat
Itu bukan kabut, ini maksudnya apa, Piot?
Jadi ya, fantasi dan akses pornografi yang mereka saksikan kemudian mereka kecanduan.
Peran yang dimainkan secara global, Pak?
Pengkaderan itu juga dalam rangka untuk melakukan pembaruan-pembaruan.
Kagak mau lah anaknya.
Yakni Kaesang Pangarep ini tengah jadi pembicaraan.
Sebetulnya seberapa bahaya sih data bocor ini?
Mehdi mengaku setiap hari terus melakukan quality control hasil pertaniannya.
Terus kemudian ini kan udah espressonya kemudian tadi dibikin nih.
Karena pasokannya sudah mencapai sekitar minimal 30 ribu ton akhir bulan ini.
Mastiin mereka jadi manusia yang manusiawi.
Kalau sapi ini macam-macam.
Karena bagaimanapun saat ini belum ada yang harganya bisa diturunkan kurang dari 500.000 gitu.
Nah, apa yang terjadi kepada tubuh kita kalau kita kelamaan duduk dan tidak berdiri atau jalan?
Dalam sehari, Rio bisa menjual rata-rata 75 buah kelapa puding jeli ke pelanggan di Jakarta dan sekitarnya.
Khususnya kekerasan seksual yang semakin lama semakin meningkat, semakin memprihatinkan.
Edi Prabowo selaku ex-menteri KKP.
Pada tahap ini, bakteri yang berperan didominasi oleh Geobacillus weissella bacillus.
Pemilu 2024 diramal menjadi salah satu katalis penopang pergerakan IHSG bertahan di atas level 7.000 sampai dengan akhir tahun ini.
Apakah tadi terkait dengan bagaimana alert warning systemnya?
Anggotanya mungkin tidak lebih dari 60 lah.
Dalam sehari, sate dari sejenis bekicot sawah ini habis terjual sebanyak
Sehingga harus bisa memahami pikiran-pikiran dan sensitivitas yang
Karena belum memungkinkan bisa dipenuhinya semua kebutuhan yang dimintakan oleh Kementerian Hukum dan HAM.
Entah jadi caleg atau jadi calon kepala daerah gitu dari PAN. Ya.
Maka sprain, strain itu juga bisa terjadi pada ankle, ada cedera-cedera.
Berarti kemungkinan juga mainnya bisa nggak di ini.
Ya, kurang lebih begitu.
Banyak sekali denda, denda, denda, denda yang.
Satu lagi belum ada jawabannya nih.
Ini dari yang udah tinggal lama, Bo. Jadi lu percaya aja makanya.
Panggilnya Vincent sama Abo aja ya?
Habis jatuh kan sakit. Aku bilang setiap kali kontrol ke dokter yang benerin jahitan, aku bilang sama orang tua, Heeh.
Tidak bisa digunakan karena takut berpotensi semakin memperparah dan jangan sampai ada korban tambahan begitu di sana dengan adanya kondisi seperti ini.
Indikator Politik, Poltracking dan lain-lain.
Kelompok yang paling rentan, paling beresiko itu dijamin oleh pemerintah untuk bisa mendapatkan akses dan perlindungan terhadap penyakit.
Sebenarnya apa pun yang disampaikan oleh setiap orang itu tidak akan mengganggu ini kita.
Maksudnya mereka juga harus.
Pornografi yang berbayar.
Jokowi itu tidak seberkuasa itu.
Artinya kalau tadi kita bicara tentang konsekuensi kesehatan jangka panjang.
Karena minat pembeli yang tak terlalu tinggi, seperti pizza jengkol atau bakso jengkol.
Dan masalah ya. Nah, di Indonesia sendiri ini ada angka yang menarik bagi saya tapi juga mengkhawatirkan.
Waktu itu persiapan ke Jurnas belum ke Pontianak. Sparring lagian.
Gue slow sih, kayak iya, kayak udah biasa gitu.
Yang menjadi korban pemerkosaan Herry Wirawan.
Mau orang kirim kulit segarnya banyak kita terima.
Dede ingin ada regenerasi server dari pantai selatan yang terkenal magis.
Nah, penanganan kita waktu itu ya selain di luka bakarnya kita juga.
Yang tadinya itu raw material dijual.
Jadi setelah itu, setelah dikukus selama seharian baru bisa masuk ke proses selanjutnya.
Kalau tidak begitu ngapain dia maksain kan?
Kita percaya bahwa memang ini akan ditanggung oleh pemerintah.
Karena reformasi birokrasi kita terus berjalan lambat.
Tapi kan standar kita yang kita pakai adalah untuk standar dengan pemeriksaan konvensional.
Memang ada sejumlah ketentuan ya untuk bepergian.
Seingat saya dua kali judicial review terhadap undang-undang di Mahkamah Konstitusi.
Kalah dari timnas Qatar pada laga perdana Piala Asia U23 semalam.
Makanya langsung bilang udah stop stop. Kan pas itu latihan. Terus kayak ke pelintir gitu. Terus aduh sakit banget.
Dari mereka yang tadinya berada di PAN.
Akhir tahun ini ujian buat kita.
Dan balik lagi, ini adalah mengkasih kita contoh.
Bahkan minggu lalu WHO mengatakan 89.
Nah, ini memang digunakan dahulu sebagai penentu waktu sholat lima waktu di kawasan pesantren ini.
Penyebabnya tak kuat menghadapi gempuran perabot rumah tangga modern sehingga terpaksa gulung tikar.
Ada Pak Budi saat ini sudah bersama saya. Selamat siang, Pak Budi.
Jadi kita berpura-pura jadi nasabah, ya kan.
Ternyata rombongan yang tadi merupakan pengunjung asal Jakarta.
Belum, Anies belum bisa membuktikan bahwa.
Siapa pun di lain Pak Erick, kita tentu akan sambut dan kita akan laksanakan perjuangan itu all out.
Tapi ya emang jodohnya di Bali kayaknya.
Yang kedua, bisa jadi memang individu ini punya kesulitan tersendiri dalam mengelola emosinya.
Solusi kualitas udara yang buruk Jakarta adalah pindah ke ibu kota negara Nusantara.
Penjual kerupuk tidak menjual putus ke para pemilik warung, tetapi dengan sistem titip.
Tiffany Raitama, Warsa, Singapura.
Kemarin itu tidak membawa.
Jadi seharusnya kita menghormati aja sih dan jangan mengusik ranah garis pribadi tersebut.
Lalapan yang viral dan diburu para pecinta kuliner julukannya adalah jukut goreng.
But it's also an exciting time.
Dalam sehari mereka bisa menghasilkan penghasilan hingga ratusan ribu rupiah.
Terakhir dari segi safety apparel atau perlengkapan keselamatan sang rider yang digunakan.
Baik, Pak, ada bocoran nggak pemain-pemain yang berdarah Indonesia, diaspora,
Ada Bang Dasko, ada Mas Adi di sini. Terima kasih sudah bergabung dengan CNN Indonesia.
Dulu kan rumah bapak ibu ya, rumah induk. Nah, kemudian karena bapak ibu sudah nggak ada, jadi kakak sekarang ya.
Kayak gue ngerti apa yang pelatih pengen, kenapa pelatih tuh sekeras itu ke pemain ya kan.
Ada nggak sih waktu-waktu tertentu?
Karena tingkat partisipasi kita hanya 25, sekian persen.
Nah, mungkin dari publik dari negara lain.
Kami menidurkan data 21.100.
Seiring waktu, tarian ini menjadi tradisi dan mulai dipentaskan.
Ya kita harus swab test gitu, biar semuanya jelas kondisinya seperti apa kan.
Nggak pahit, ada sedikit tekstur, tapi nggak terlalu manis juga.
Artinya animo masyarakat untuk melakukan vaksin saja pada saat pandemi.
Disinformation around that war. There is another.
Pengalaman pertama luar biasa, tapi susah ya minta ampun.
Terus nyoba sih, nyoba. Kayak kebetulan di SMP ada ekstra kurikuler kan, basket gitu.
Jadi ini sebenarnya tip of the iceberg.
Namun untuk membuat stik sukun, buah sukun tidak dikupas.
Yang dipakai untuk menarik praraga tersebut.
Protes ini walaupun misalnya tidak mengubah hasil pertandingan.
Pokoknya udah urusan itu.
Dan bagi mereka yang memesan pesan antar dapat melihat status pesanan di aplikasi mereka.
Ada beberapa kebiasaan pondok yang dimulai sejak awal berdiri yang terus dipertahankan hingga saat ini. Tua
Dan apa sebenarnya penyebabnya?
Bumbu dasar untuk jengkol lada hitam yaitu bawang putih, bawang bombay, cabai rawit, tomat, daun bawang, lada hitam kasar, dan bumbu penyedap. Mencolot dikit, oke. Panas tapi harus biasa. Ini padahal
Mencegah lebih baik daripada mengobati.
Akan terus ada sampai hari kiamat.
Oke, jadi data ini penting untuk mengetahui kualitasnya.
Tidak membiarkan cita-cita reformasi yang telah lama berjuang diperjuangkan menjadi sia-sia.
Basah yang sebelumnya sudah diolah dengan bumbu-bumbu rahasia tauco cap meong.
tidak ada yang bisa dikawal
Berpulangnya Ratu Elizabeth II di Balmoral, Skotlandia.
Sebelumnya, peti jenazah diusung mengelilingi lembu 3 kali sebagai tanda penghormatan.
Pernah renang sama hiu tutul.
Jadi ada problem dua sebenarnya jadi masalah kalau pada orang-orang dengan usia di atas 45 atau 50 tahun ya, terutama pada perempuan yang sudah menopause.
Yang terjadi adalah seseruan itu.
Nah, terus saya ngelihat di daerah sini kan kampung ya.
Saya itu jujur, saya malu saya itu. Itu aja.
Kami mayoritas di sini, kalau kami tidak menghendaki kalian melakukan ini ya jangan dilakukan gitu.
Yang sudah berdiri lebih dari 200 tahun.
Dia katanya smp nya bener dulu.
Sebanyak yang mau masuk kita terima, yang mau keluar ya silakan aja.
Pengawasan kita sekarang tidak hanya.
Sebelum postingan saya bahwa dia berpendapat.
Japandi itu kan dari Japanese sama Scandinave, dari Wabi Sabi.
Dan kemudian kalau memang nggak ada kecacatan itu.
Jadi ketika lagi puasa.
Mari kita lanjut jalan-jalan ke Bird Pavilion.
Oke, Pak Marji, terima kasih.
Jadi gue kadang kalau terlalu malam buat balik ke kos, gue stay di mes itu.
Harga beras di pasar tidak kunjung turun.
Masuk lebih banyak. Kemudian anak-anak itu kan masih dalam pertumbuhan, saluran napasnya belum sempurna, sistem imunnya juga belum bagus.
Tower yang dibangun sangat banyak sehingga mengatur cash flow uang masuk sama uang keluar untuk pembangunannya itu.
Jadi untuk gedung-gedung yang ada central air system itu harusnya melakukan upgrade central air systemnya agar ada filtrasi ini.
Sepak bola dari semua sektor.
Ini secara total tuh ada berapa banyak sih Pak kasus pelanggaran market conduct di industri jasa keuangan saat ini?
Lingkungan maupun infrastruktur yang dilewati gitu.
Rangkuman ini disusun oleh Melissa Compagnoni.
Dan juga apa namanya, dinamika kriminalitas juga berkembang.
Pembukaan gerai pertama Subway di Indonesia di Mall Cilandak Town Square atau Citos, Jakarta Selatan pada 15 Oktober 2021 mendapat respon tinggi dari masyarakat.
Itu karena terintegrasi mulai dari production tadi.
Indonesia harus melakukan kewaspadaan itu.
Teman-teman saya itu semua.
Dan sempet shock juga sih karena ya film ini kan emang banyak plot twistnya ya.
Mungkin ya, iya benar. Padahal justru sekarang tuh apa ya? Kayak mudah ya, lebih mudah ya disorotnya ya kan?
Karena sekali lagi kekuasaannya kedaluarsa.
Tidak bisa dilihat dari ciri-ciri apa yang akan terjadi begitu melihat dari segi.
Nah, untuk tahu lebih jelas soal market conduct.
Iya, tapi kalau ngomongin kayak kelompok umur gitu bukan di Jember aja kayaknya kayak kayaknya di seluruh kota tuh kayaknya udah gak terlalu se-hype dulu ya kayak.
Kalau melihat instruksi dari Menteri Keuangan sendiri.
Saya kira kita juga harus punya trust lah kepada pemerintah.
Gimana kalau anaknya anak tunggal?
Pulau ini unik banget karena terbuat dari atol atau karang yang terangkat selama jutaan tahun.
Atau juga akan dapat dikirimkan ke Kemenkes melalui Halo Kemenkes. Dengan
Negara-negara Amerika Latin.
Lokasinya cukup banyak, bukan hanya satu dua titik.
Kan sebelumnya sahabatan Mas ya di koalisi ya.
Masker mana nih yang paling baik kan.
Ada kebijakan di level Mahkamah Agung bahwa pidana percobaan menjadi jalan keluar untuk antisipasi overcrowding di sana.
Iya, karena pusat kota aja gitu, karena emang kebetulan lewat aja terus pengen naik bandros gitu.
Prabowo Subianto, ketua harian Pak Sufmi Dasko, ya Pak Sekjen.
Karena ada pesanan buat Imlek. Nah,
Ya tentu hari ini pertumbuhan kita minus.
Kan akan diberikan ke orang lain, cucu mah gak punya dosa.
Mereka kemudian melakukan penelitian menyeluruh.
Di mana kita kembali mengalami current account deficit gitu ya.
Latihan timnas tuh buat terus selanjutnya untuk persiapan ke Taiwan kalau nggak salah.
Kan otot pun juga butuh waktu istirahat kan.
Inisiatif ini sudah cukup lama kan?
Sempet kepikiran buat apa namanya, buat aduh selesailah basket.
Makanya buruan. Nanti habis ini cari duit baru ke Bali.
Anti korupsi ini yang diterbitkan oleh Indonesia, yaitu Badan Pusat Statistik. Cukup memprihatinkan, banyak kasus yang terlibat di tanah air.
Setelah satu hari, kedelai diguar atau diaduk agar merata.
Lu sempet ini juga ya, Youth Olympic Games sama si Rivaldo ya kalau nggak salah ya?
Untuk aktivitas fisik dan berolahraga.
Yang tidak tahu itu kapan.
Selain gelap, Gang Venus juga lembab.
Seperti di Inggris itu yang sampai 90.000, juga di Amerika, Belanda, dan juga negara negara di Denmark.
Ya maka ya harus berubah di KTP-nya.
Karena pemimpin itu harusnya memikirkan pangan di daerahnya masing-masing.
Bisa juga memperbaiki tanaman yang sudah ada sehingga dapat menghasilkan keuntungan yang memuaskan.
Perjuangan para korban pelanggaran HAM berat selalu konsisten berjalan hingga 17 tahun lamanya.
Nah, ternyata dari pengukuran yang kita melakukan banyak-banyak gedung, gedung sekolah, gedung kantor, rumah, tempat olahraga.
No comment.
Ya, sangat sangat bebas sekarang dengan teknologi yang macam-macam.
Selain berwisata, mereka juga bisa berburu anggur murah dan segar langsung dari pohonnya.
Has said in all of the language he.
Oke, kita hari ini kan ngomongin soal child free ya. Mungkin aku akan ke Mbak Devi dulu deh.
Kembali lagi masih bersama gue Vincent Manahem dan partner satu-satunya gue.
Presiden ini tidak boleh lepas kontrol begitu ya.
Jadi ini adalah game lainnya yang akan kita uji coba dikompetisikan.
Tapi menurut saya itu episode penting politik Indonesia di kemudian hari itu.
Sebetulnya enggak. Jadi Yang awal itu sebetulnya dilarang berjilbab itu di kampus waktu itu.
Kalau kita sampaikan ya mulainya dari BBT.
Kemudian juga di Afrika Selatan.
Jadi yang lain aja pengajiannya sih terserah, nggak apa-apa, tetap jalan nggak apa-apa, tapi jangan ngundang ustadz ini gitu.
Nah, julukan ini rasanya tepat sekali untuk kawasan Kuningan, Jakarta Selatan.
Selain tanah wakaf, kami dapat informasi bahwa pihak Yayasan SMK Lingga Kencana juga memberikan santunan kepada keluarga korban.
Dari awalnya itu hanya.
Dalam memimpin lebih dari 10 juta warga DKI Jakarta.
Untuk tarif sendiri saat ini masih dalam kajian.
ata dalam pemerintahan atau masyarakat australia secara umum di dalam di dalam memberikan apa namanya perhatian terhadap first nation people begitu
Karena memang masalah suku bunga dan juga inflasi yang tinggi.
Ya aku mending tembak sendiri daripada disuruh milih. Nah, itu.

Meski merupakan upacara kematian, pelebon dimaknai sebagai perayaan.
Adalah benar-benar tepat sasaran dan bermanfaat sepenuhnya.
Tak sekedar memberikan nuansa di momen perayaan keagamaan umat Kristiani.
Oh, gue kira udah dipanggil terus pas saat itu tuh.
Hingga pemimpin Mahkamah Konstitusi.
Dan ada juga
Mengoperasikan kereta dengan kecepatan maksimal hingga 350 km per jam juga harus memiliki mental yang baik.
Apakah ini memang tidak diberi ruang oleh Gerindra atau memang mengejar ambisi politik begitu?
Mengapa menghayati masalah lagu?
Nah, jadi ini dia salah satu toko yang legendaris di Solo.
Tapi menurut lu kalau peran media buat anak anak basket ini gimana sih?
Data ganda yang telah ada sejak kepemimpinan menteri-menteri sebelumnya itu kini telah dinonaktifkan oleh Menteri Sosial Tri Rismaharini.
Jualnya juga tidak seperti biasa.
Dan ini warnanya ini bisa dikatakan ini hampir merah semua ya? Iya, sekarang.
Namun tidak serta-merta dilakukan secara keseluruhan saat ini, tahun ini.
Kebun sayur miliknya ini pun menjadi penyuplai sayuran organik ke beberapa hotel dan restoran bintang 5 di kota Surabaya dan Sidoarjo.
Karena street soccer ini adalah awal dari munculnya pemain bintang yang tidak mempunyai wadah.
Tapi kenapa, Kak? Penasaran juga nih gue.
Pada umumnya kontainer bekas berukuran 20 feet atau seluas 6 x 2,4 meter dengan harga 20 hingga 30 juta rupiah.
Itu yang saya maksud tadi, problemnya ada di penyelenggara negara.
Ditambah lagi dengan topping-toppingnya yang bermacam-macam, ini bikin makannya ngunyahnya jadi nggak bosan.
Tetapi dia bukan pemelihara dan perawat demokrasi.
Sehingga PP yang lahir nanti betul-betul adalah lahir dari ini.
Dan memiliki prestasi seperti dirinya.
Tetap berada di pojokan seperti itu.
Coach, aku absenku habis nih, jadi nggak bisa main di sini sini sini kayak gitu.
Harus begitu tekniknya. Tadi saya sempat diajarin sama Pak Ucup, tapi memang agak susah, agak tricky.
Termasuk juga pemerintah sudah mengizinkan atlet kita untuk berangkat ke Tokyo untuk penyelenggaraan Olimpiade 2020 kemarin.
Mereka mendatangi bagan karena nelayan kerap membuang ikan teri yang kurang bernilai ekonomis.
Ini di pundak udah lumayan karena dia neken.
Sejak awal tahun 2023, sejumlah peselancar Indonesia menjadi raja di region Asia.
Gimana sih, segimana pengennya sih kita buat.
kemudian diteruskan ke setnek untuk dievaluasi dan juga nanti dibutuhkan persetujuan dari presiden republik indonesia
Makam yang berada tepat di halaman.
Itu durasi waktunya sudah.
Semarang Kota, Semarang Kota lah kalau dia kan.
Kita harus memutuskan apakah kita akan menjadi negara yang mengakui.
Biasanya proses pencucian memakan waktu 30 menit sampai 1 jam.
Ini saya berdiri aja nih. Nah ini nih. Saya berdiri nih. Ini berdiri.
Ketika diinjak tuh nggak kerasa sampai ke jari jemari gitu.
Tujuannya agar tidak gampang melempem.
Cara melukat di setiap tempat bisa saja berbeda.
Kalau temen yang child free, gue sih nggak dukung ya.
Sebelumnya beberapa tahun yang lalu ada di Kota Dharmasraya.
Diperkirakan proses pembersihan dan.
Ini, jadi lansia sendiri memang belum bagus-bagus amat sih anunya ya.
Tapi kalau untuk pensiun sempet waktu itu sempet ada kepikiran buat
Baik, ini selanjutnya pertanyaan yang banyak sekali ditanyakan warga mengenai jenis vaksin.
Kalau sudah hanya mendapatkannya misalnya gambar gambar yang tidak baik itu di gawainya kan tidak ada yang tahu.
Sama-sama Vincent, Abo, semoga apa yang gue sampaikan bermanfaat buat yang lain. Ya.
Jangan sampai kemudian nanti malah membengkak lagi.
Di Medan. Oh iya, betul.
Jadi ada kesempatan untuk mendapatkan seks pada anak-anak.
Terus sempet discuss sama keluarga gak? Kan lu kan katanya deket sama keluarga, lu harus keluar dari Semarang gitu.
Ini menu P komplit, kita dapat ada ikan pe, tempe, telur sama
Dan itu memang sebuah lagu yang memang kita buat.
Jadi sebenarnya cost-nya kan lebih tinggi kan dari situ.
Nggak ada yang gimana banget sih, nggak kok, nggak ada.
Nggak tahu, Kak. Aku lebih hafal jalanan Jakarta sama Tangerang. Nah,
Maksudnya seperti yang tadi Mas Will bilang, anak muda yang tinggal di kota tuh bisa sangat relate sama karakter-karakternya, kejadian-kejadiannya.
Sinlui di dekat tengah kota.
Selanjutnya Amel, untuk layanan non BRT.
Iya, trennya naik. Kita udah tahu apa yang pelatih pengen, kita udah klop sama pemain asing, kita lebih ngerti gitu. Iya.
Kemudian mundur dari jabatan Mensos pada 24 Agustus 2018 karena tersandung kasus korupsi di proyek PLTU Riau.
Nggak jauh-jauh dari kebocoran data, potensi peretasan, dan keamanan data di Indonesia, we.
Beberapa bulan terakhir ini kondisi polusi udara di Jabodetabek semakin parah.
Kayaknya oh dia yang paling oke kan gitu.
Untuk segala macam jenis anjing, anjing kita nomor satu.
Mengerucut luar Jawa sama Jawa Timur.
Tapi disarankan nggak untuk dilakukan tiap hari terus menerus kalau jogging gitu?
Iya, Bang Sofyan, kita break sebentar ya, tapi ini merupakan suatu topik menurut saya sangat-sangat penting.
Belum sepenuhnya efektif untuk.
Untuk zakat produktif ini
Saya sudah ditemani kali ini oleh Dr. Feni Fitriani Taufik.
Ini antara warga DKI Jakarta yang menggelar acara perpisahan dengan gubernurnya.
Selamat sore Mas Akmal dan Pak Sumarji.
Tekanan, tapi lebih pada tekanan pada negara-negara ya.
Setelah seperti ini, usahakan bagian jempol kita di atas.
dan kami belum berinvestasi terlalu banyak di bagian perumahan yang lebih murah
Pertanyaannya, apakah akan terjadi lagi?
Satu-satunya yang membuat Gerindra sedih sebenarnya ketika Sandi keluar ini perkawanan cukup lama.
Parsial, sendiri-sendiri-sendiri.
Pembuatannya pun cukup sederhana.
Sebenarnya pemimpinnya itu harusnya patut kita review gitu ya.
Ya Pak ya.
Pemerintah mengimbau masyarakat segera menerima vaksinasi ketiga.
Ada Ibu Siti Nadia Tarmizi, juru bicara Kementerian Kesehatan, Direktur P2PML Kemenkes, dan juga Pak Windu Purnomo, epidemiolog dari Universitas Airlangga.
Mengajak kira-kira dinas.
Justru kita menghirup udara yang banyak syaratnya. Banyak syaratnya kalau olahraga sekarang. Ini saat ini yang memang kita istilahnya mau tidak
Padahal sebenarnya aku rasa di negara seperti
Dan revisi ini pemirsa masuk dalam prolegnas jangka menengah.
Jadi nanti tentu Peduli Lindungi itu menurut saya sebaiknya disetting ulang untuk sementara ya.
Termasuk juga yang dengan Palestina itu adalah Yerusalem Timur.
Jadi yang paling sederhana misalnya kan.
Sebenarnya konsumen ini juga harus.
Maka dari itu saya sejak bertugas di Korea Selatan ini.
Ini juga akan berpengaruh pada produksi dalam negeri.
Ya, misalnya dia menjadi merayu, misalnya dia seorang dokter, merayu anak-anak, kemudian disuruh minta membuka bajunya untuk mengecek apakah tubuh kamu bagus atau tidak, kemudian layak atau tidak kamu untuk dipromosikan.
Saya juga mohon maaf ya kalau ada yang kurang berkenan, kadang.
Seperti Litbang Kompas menyebut, suara PSI di angka 2,81%.
Pak Jokowi kan nggak jelas sekarang partainya apa, nggak tahu kita.
Ini dari pengepul 11.500 ya udah ambil 11.500.
Kalau mungkin kita flashback sedikit lah ya, beberapa waktu yang lalu tuh sempat ramai banget di timeline, di lini masa.
Itu nggak ada permintaan dari partai politik?
Hampir kurang lebih 21.156 data yang kita tidurkan.
Salah satunya adalah berarti tidak cukupnya waktu ini untuk memikirkan hal tersebut.
Tapi kalau dia kemudian ketemu dengan sikap mayoritarianisme tadi, karena dia mayoritas, maka jadi persoalan.
Yang akan memberikan layanan vaksinasi berbayar ini nanti akan ada penetapan.
Boro-boro ditanggapi di teleponnya susah kan gitu ya kan. Ini.
And I felt energy.
Menjadi bugar dan harusnya menjadi makin produktif.
Di mana Roberto Mancini saat ini menjabat sebagai pelatih seniornya.
Salah satunya Aldi Akmaludin yang mulai bisa bersaing di level nasional.
Dan itu yang memang lebih diutamakan.
Jadi ini justru anak-anak yang mereka berinisiatif.
Sekaligus juga ada di perubahan nilai di masyarakat itu sendiri.
Yang sering dikeluhkan oleh masyarakat atau wajib pajak adalah hilangnya atau lupanya password.
Karena saking sibuknya.
Daun aren ditancapkan di tanah sebagai batas arena taburah.
Dengan resep turun temurun yang sudah ada sejak tahun 2004 ini.
Iya, kemarin kasian dia, kasian kan.
Kalau bisa kita keluarkan aja secukupnya berapa meminta pasar diberi.
Nah, ini apakah ada dampaknya terhadap pertumbuhan mereka secara intelektual, secara ya tinggi badan dan kesehatan secara keseluruhannya itu kalau terus?
Dalam episode Australia Explained kali ini, kami akan mengeksplorasi bagaimana menenun menjadi salah satu cara untuk berbagi pengetahuan, terhubung dengan masyarakat dan negara, mengundang kesadaran dan banyak hal lain lagi.
Setelah kami melihat secara langsung di penggilingan.
Astagfirullahaladzim, kok iso bisa lupa.
Ini lagi-lagi memverifikasi bahwa memang banyak pemain kita yang tampil menonjol.
Kalau si Ayu gitu kayak si Ayu kan di Gianyar tuh. Itu masuknya mana tuh?
Jadi dengan warna-warna yang tone, terus material-material kayak misalnya kayu, rotan itu kan warm ya, ke
Satu. Oke. Tapi belum ada latihan ya berarti ya?
Informasi tersebut tidak benar.
Misalnya satu pelaku itu pasti akan menyasar banyak korban. Kenapa?
Dan kita merasa bahwa 2019 dengan 2024 berbeda karena.
Atau namanya mungkin kalau bahasa kerennya kayak operasi intelijen lah gitu ya.
Namun petugas kesulitan karena air laut semakin surut.
Ketua Umum itu adalah untuk kebaikan yang bersangkutan.
Jadi Karen enak ya, dapat sepatu gratis. Gitu.

Ya, hukum inilah yang kami bayar dalam bentuk wujud-wujud upacara.
Kurang, kurang efektif. Enak latihan di lapangan langsung.
Sehingga pokoknya saya, sebagian orang menyebutnya sebagai truth claim.
Terutama untuk warteg ini, Mas. Iya.
Udah ada bocoran dikit-dikit nih, harusnya udah tau lah ya teman-teman.
Maksudnya memutus rantai loh.
Kalau kita lihat memang.
Kali ini kita sudah masuk episode ke-78.
Kemudian memastikan setiap saluran air atau lubang saluran air tersebut tertutup oleh filter.
Kepada orang tua yang lalai dalam menjaga anaknya sehingga anak tersebut menjadi ketagihan pornografi dan melakukan kekerasan seksual.
Eh, tapi berarti juga sekaligus titik orang tua lu percaya sama lu di basket ya?
Insight with Desi Anwar akan membahasnya.
Selain ratusan hektar lahan menjadi tandus, hutan juga menjadi gundul.
Luar biasa. Back trick dan intriknya.
Cuman aku yakin anak-anak di daerah pasti kebanyakan kayak gitu gitu.
Lu kan basket kan gara gara cowok ya waktu itu kan.
Jadi sebenarnya tidak menjadi masalah sebenarnya.
Itulah judul kolom saya di majalah Tempo.
And only when we have no choice. Uber.
Kejurnas itu belum operasi, masih ini.
Situasi ini membuat anak-anak di pedesaan itu menjadi sangat rentan dan saya bilang ya ada situasi siaga yang harus diawasi.
Umat beragama ya, pokoknya nggak ada nih gitu.
Bukan berarti tanpa kendala ya.
Kalau kemudian anaknya nggak bisa jalan kaki.
Dan saya juga diminta memberikan overview secara singkat.
Untuk mengurangi dan mengatasinya segera.
Untuk hak dan kewajiban dirinya sendiri.
Kak, tapi yang back to back siapa aja, Kak? Kak Arif doang atau Kak Ragil juga back to back gak?
We have so many problem with them. Some of them, like we got order.
Dan hak asasi manusia begitu.
Jadi kalau udah di pemanasan dulu.
Cara-cara yang dilakukan untuk mengajak masyarakat untuk divaksinasi sejauh ini masih lebih kepada cara encouragement begitu ya, atau perangkulan.
Biarpun kali ini kampanye relatif pendek gitu ya yang terjadi.
Di taman pets dibandingkan anak kecil. Betul.
Sejumlah pembalap nasional maupun internasional berpartisipasi dalam olahraga otomotif yang menggunakan sepeda motor ini.
Iya, belum ada perubahan soalnya seminggu sekolah, seminggu libur gitu.
Urutan ketiga ya. Oh, di klasemen pengumpulan medali. Nah, betul. Ah, ya.
Kita lurusin, kita benerin.
Mengawasi hal-hal yang lebih rumit kan gitu ya.
Ini tentunya pemerintah memperhatikanlah kondisi harga harga sembako ini.
Tetapi kita harus melihat itu menurut saya.
Pada dasarnya, antara supermoto dan motor trail memang dibangun dari konsep motor yang nyaris serupa.
Ya, kalau itu cuman dikit waktu di sini di Gonggo gitu ya.
Karena produsen minyak sawit dan juga konsumen minyak sawit itu rakyatnya Republik Indonesia.
Mereka percaya racikan tradisional ini mampu mengobati luka dengan segera.
Iya, adanya peringatan dini juga menjadi satu hal yang penting ya.
Biasanya kan warna waffle tuh putih gitu. Kita mau coba bikin di black gitu pakai charcoal.
Iya kayak anak Jakarta, anak Bandung gitu gitu.
Serta dari anggota DPR Komisi 3.
Pertama, sampai saat ini pun publik tidak pernah tahu apa yang sesungguhnya yang menjadi alasan kenapa Sandiaga Uno harus keluar dari Partai Gerindra.
Yang istilahnya fakta ya.
Untuk kepentingan diagnosis secepat di rumah sakit.
Wow, dan semuanya itu memang didedikasikan khusus untuk fans fans yang mau mengadakan cup sleeve event ya?
Kita semakin berpikir bahwasanya, waduh, kita nggak bisa gini-gini terus nih, apalagi Abah pendakwah kan.
Awan panas guguran susulan tidak ada. Selesai.
Terus dibarengi dengan lagu-lagu yang memang membangkitkan semangat anak-anak gitu.
Nah, untuk mengolah buah sukun, saya kemudian langsung bergabung dengan ibu-ibu kelompok wanita tani Sekar Arum.
Satu daerah yang cukup.
Gue juga nggak mau punya anak gitu.
Sampai masyarakat-masyarakat kita yang ada di pelosok-pelosok.
Kak, tapi ngomong-ngomong kalau kontrak nggak habis juga istilahnya kakak CLS udah dapat semuanya, Kak.
Atau Amurfa Bumi dalam bahasa Sanskerta.
Jasa keuangan. Karena ini kayaknya hal baru ini.
Di mana pintu masuk utama hanya dikhususkan untuk tamu-tamu VIP dan VVIP.
Bahkan diperluas ke wilayah lainnya yang masih kesulitan mengakses koneksi internet.
Dampak kasus COVID jangka panjang ini meningkat 300%.
Nah, tinggal diuji ke depan setelah Sandi bukan Gerindra, melekat pada Sandi misalnya P3.
atau trend anak anak sekarang itu juga banyak kota yang berhenti di kota ini
Kalau obatnya sih kalau biasanya 3 hari udah kering kalau di sini. Udah kering.
Hanya pas lomba, tetapi kemudian.
Dan akhirnya apa? Kalau misal kalian tadi punya pikiran apa?
Nah, ini kami dari Persi sudah menginformasikan dan juga sudah bersama-sama memang menyampaikan kepada teman-teman di rumah sakit dan lab.

Oh, ini dia mungkin ada gangguan gitu.
Ya, karena responden salah satu yang terbesar dari survei tersebut di Jawa Tengah.
Omikron ini kan memang cepat menular ya, kecepatannya tinggi.
Lantas seperti apa urgensi kenaikan HET minyak kita dan bagaimana dampaknya terhadap daya beli?
Pengelola bus Putra Fajar ini, Pak?
Ada yang ngerasa ya aku memang nggak terlalu suka anak kecil, itu ada masuk dalam salah satu alasannya gitu.
Tuh kan kayak Andre Rido tuh.
Digaram adalah kalau digaram untuk kerupuk kulit yang langsung dimakan.

Apalagi pada situasi bencana global.
Tinggal nyamperin mesnya aja.
Tapi kemasannya tidak praktis dan gampang rusak.
Apakah mereka percaya pada orang yang agamanya berbeda gitu.
Ya, betul sekali. Jadi prestasi itu yang menentukan anjing itu bagus apa enggak.
Secara jujur dan adil.
Khususnya bagi anak anak dan juga mereka yang rentan terhadap penyakit.
Segala bentuk macam warna-warni sehingga bisa menarik minat para pengguna jasa bentor untuk naik.
Jadi rata-rata mungkin yang beras kelasnya premium ya.
Dan diumumkan pada para tenan, para penghuni.
Anak laki-laki yang dijadikan prostitusi.
Sekarang masih kaku tapi sedikit mendingan. Dulu sebelum dioperasi nemen, nggak bisa digerakin.
Resapan yang menjadi satu andalan Anies.
Cocok jadi hubungan internasional.
Dan tidak menjadi korban sextortion.
Ada yang mengirim uang, yang ngasih uang gitu.
Kali ini di halte CSW ASEAN, spot fotonya berada di luar haltenya.
Inilah yang membuat akhirnya pemerintah tidak segera melakukan upaya penguatan di bawah.
Itu naluri media karena.
Saking nikmatnya nih, ada satu pembeli yang sudah menjadi pelanggan selama 30 tahun loh.
Nempel sama yang ini. Ini.
Supaya mereka bisa bikin event secara leluasa di kafe-kafenya kita.
Itu punya peran, punya kontribusi.
Itu kalau dia memang betul-betul opname dengan gejala-gejala fisik misalnya COVID.
Terhadap seluruh penyelenggara jasa telekomunikasi yang lain. Begitu, Mbak.
Yang itu lebih banyak dikaitkan dengan karakter yang suka marah-marah gitu ya.
Ya, ini cukup menarik bahwa Tiongkok ini kan sebenarnya lokomotif pertumbuhan di Asia gitu ya.
Tidak boleh entertain konsumen yang nakal.
Dipotongnya sama rata ya, agar ketika digoreng ukurannya serupa.
There's a shortage of drivers, there's a way for these guys to pick them up.
Soal profesionalitas penyelenggara pemilu.
Kita takutkan kan misalnya bom bom bunuh diri.
Tapi untuk yang cepat itu yang masih harganya komponennya kurang pas hitung hitungannya begitu ya Bu Lia.
Jika permainan semakin memanas, maka mereka akan dilerai.
Pengunjung datang dari berbagai kalangan.
Ini terjerat suap proyek PLTU Riau, divonis 3 tahun penjara.
Perawatan gedung sendiri, maintenance sendiri. Ya.
Gubernur DKI Jakarta Heru Budi Hartono.
Juga hiasan berbentuk bunga lotus.

Dari BPBD Kota Malang.
Saya kira masyarakat di daerah udah terbiasa gitu loh.
Biasa menjual beras hingga 1.000 kg dalam sehari.
Maka si penderita berpotensi mengalami gangguan gerak, kelumpuhan, hingga stroke.
Sehingga dikhawatirkan apakah ini tidak mengganggu penyelenggaraan pemilu yang tinggal menghitung hari, 10 hari ke depan pencoblosan, Mas Arief?
Prabowo sekalipun dengan kepemimpinan yang kuat misalnya, menurut para pendukungnya, itu sangat tidak mudah tiba-tiba menjadi diktator.
Kementerian atau lapas yang ada tetap harus mampu untuk melakukan terobosan.
Soalnya kalau di tag yang sebelumnya kan dia baru mau masuk ini IBL musim depan kan.
Nah, itu yang belum.
Sehingga vaksinnya adalah vaksin yang sudah ditetapkan oleh pemerintah seperti saat ini harus berbayar.
Nah, lama karena balik lagi pandemi ini.
Catering, pengusaha kuliner secara umum untuk
Pada regulasi dan persaingan usaha yang sehat.
Ujian kompetensi dokter ini lah.
Ya tentu saja sebagai warga negara yang baik.
Meprolina dilakukan dengan membakar dupa seraya diiringi kidung kematian.
Sehingga terjadilah nepotisme itu.
Untuk membedakan bahwa ini adalah untuk masuk rumah sakit.
Selain garam, kandungan karbohidratnya juga tinggi.
Nanti akhir Maret baru akan panen, Mas.
Tapi sebagaimana mungkin tuh ketika latihan dibikin suasana.
Rumah Bu Nina dan keluarga terletak di kawasan Jakarta Timur.
Nasi kuning untuk selamatan, perayaan dengan lauk tahu, tempe, telur, ayam. Di Banjar juga ada.
Jadi tiap hari jam 3 sore kita punya pertunjukan spesial.
Di pundak yang mulia terpikul tanggung jawab yang amat besar.
Nah, itu sangat bagus tempat pengukuran.
Dan orang kalau tidak mau kan bisa membahayakan yang lain.
Waktu pembuatannya sangat lama dan sangat rumit, Bapak.
Apung yang memberi sensasi menenangkan pikiran.
Demikian tadi pendengar, rangkuman khusus Australia Explained terkait kesehatan mental dan kesejahteraan bagi pria.
Yang satu pakai aplikasi ya, tablet ya, yang satu dengan biasa.
Pada zaman Pak Condro Kirono itu.
Maksudnya ada ini juga kah?
Yang tidak menjalankan pekerjaannya secara profesional alias ada keberpihakan.
Terima kasih sudah berbincang dengan kami malam hari ini.
Sebuah kristal. Karena kristalnya ini tajam, nanti dia akan menyebabkan luka dan kerusakan, yaitu pada ginjal dan juga pada saluran kemih.
Mulai dari mencetak dan menggulung.
Jadi satu tahun keperluannya berapa.
Dan ada Rendra Kresna, Bupati Malang pada tahun 2018 tepatnya bulan Oktober menjadi tersangka suap dan gratifikasi.
Dan ia didiagnosis long COVID pada awal tahun 2020.
Kejepit itu kan kalau posisinya sejajar.
Jujur gue dulu apa ya?
Kita tahu bahwa masih ada friksi begitu ya antara kerajaan dengan orang dalam sendiri di kerajaan.
Pertamanya penasaran gimana sih rasanya.
Mengingat Bandung merupakan salah satu kota tujuan wisata di Jawa Barat.
nah itu booming ternyata ya
Kepada Hakim Mahkamah Konstitusi yang kami muliakan.
Tapi kalau saya melihat bahwa biasanya kalau ada calon ingin maju di 2024 sebagai capres ataupun cawapres.
Lantas bagaimana pedagang pasar merespons kenaikan harga beras ini?
Namun ketika diaduk seperti ini, akan berat dan sulit larut.
Kayak istilahnya Filipina gitu, yang di pinggir jalan aja aku jalan beberapa meter udah ada berapa banyak lapangan gitu.
Perang Pandan itu tidak ada menang ataupun kalah.
Hingga varietas Ratu Jingga atau durian janda asal Binjai.
Sangat aneh kalau kita itu masih berdiskusi mengenai impor tidak, stok kurang atau enggak gitu ya.
Paling agak sedikit ofensif dalam konteks ya apa namanya mengirimkan kapal-kapalnya di sekitar.
Setelah hipertensi, gula darah, merokok, dan obesitas.
Atau ya menanyakan pendapat kepada ahli gitu.
Sementara hitung hitungannya tuh nggak masuk gitu angkanya kalau kata Bu Lia untuk tes yang tes cepat gitu.
Individual namanya pada pasien-pasien yang memang sudah ada faktor masalah jantung ya.
Selain menjadi tambahan pilihan moda transportasi dari Jakarta ke kawasan Bandung, kereta cepat Jakarta-Bandung diharapkan bisa membantu mempercepat program pembangunan nasional.
Setelah digoreng hingga matang, tahap selanjutnya adalah sortir sebelum dikemas.
Eh, berarti lu di Sahabat 3 tahun cuma main se-season doang, itu juga di playoff doang ya main?
Tapi dalam satu tahun ini kira-kira apa yang sudah di achieve?
Namanya adalah Toko Roti Orion sejak tahun
Yang menonton final pertandingan.
Terutama bagaimana kita mendesain yang namanya rute selamat sekolah.
Masih bersama gue Vincent Manahem dan temen gue.
Tapi kembali lagi yang paling tepat adalah pencegahan.
Ya, saya tentu kalau mengkomparasi itu saya sedikit agak merasa tidak nyaman juga ya.
Kalau kita mau utang di bank A.
Proses ini akan terus berlangsung, Ferdi.
Yang sudah rekomendasinya turun.
Serta menjamin pemenuhan parameter emisi gas buang dan udara sesuai dengan ketentuan perundang-undangan.
Apakah kemudian dosis ketiganya menggunakan vaksin yang sama untuk AstraZeneca dan untuk Pfizer juga vaksin yang sama.
Ada bawang sama garam.
Banyak pikiran-pikiran Gus Dur yang saya banyak belajar gitu. Iya, iya.
Kedua, itu akan melatih sensorinya mereka dan motoriknya mereka.
Bagaimana opsi-opsinya supaya tidak menjadi beban bagi masyarakat.
Ya, dan setahu saya mungkin ada banyak pendapat yang beda-beda.
Untuk isolasi biasa dulu sempat mencapai angka 78%, sekarang turun menjadi 10%.
Sama jari manisnya nempel ototnya.
Nah, pintar. Makan yang banyak biar gede.
Sebenarnya menunya ini sederhana ya.
Piot, terima kasih banyak atas insightnya dan semoga mendapatkan dukungan.
Jadi yang kita butuhkan sebetulnya untuk screening.
Pendengar, sebuah studi baru yang ditugaskan oleh Organisasi Kesehatan Dunia.
Jadi ini meskipun Undang-Undang Nomor 5 Tahun 2015 sudah direvisi.
Menjelang petang dan karena tidak ada satupun pembeli,
Dan kemudian di top World Championship ini akan diambil top 10 besar.
Sebenarnya untuk kepentingan di rumah sakit, semua biayanya sudah di cover oleh pemerintah.
Keseimbangan di antara legislatif dan eksekutif.
Cukup menggunakan anti rayap pada kayu dan melakukan pemolesan berkala setiap 3 tahun.
Artinya wali kota Semarang nanti akan punya tugas mencari beberapa yang akan menjadi kelompok pertama untuk divaksin.
Mana yang paling memungkinkan secara efisien, efektif.
Setiabudi 1. Kita pantau bagaimana jalannya hari terakhir lapor SPT pajak di Jakarta.
Sekarang, teman-teman anak muda sekarang banyak yang
Ditambah lagi memang kita memberikan pembekalan politik melalui sekolah politik PAN.
Pak, ini apakah pendampingan terutama dari koperasi terkait dengan bagaimana mereka tadi berinovasi.
Sampai ada banyak orang mengkritik dengan keras kan.
Tapi dipastikan selama satu tahun terakhir dan sampai berjalannya tahun ini.
Kalau yang ini untuk jaga produsen.
Tidak mendapatkan pertolongan yang memadai.
Itu SAPA 129 untuk anak dan untuk perempuan.
Apakah karena tidak ada pemahaman terhadap integrasi ini?
Mau tidak mau aja harus ngajak.
Dulu di Jalan Semarang, itu kan ada anak-anak sekolah SMA gitu.
Karena kan ada resiko tadi ya, vaksinnya nggak terpakai, terbuang.
Masih ada beberapa hal yang bisa.
Ada dua bentuk ya pelaku kejahatan seksual yang disebut dengan preferensial.
Apa kira-kira ya yang perlu dikerjakan oleh ECPAT dan aspirasinya untuk mencegah ini semua, menangani ini semua dengan baik ke depan?
Diamkan selama beberapa jam.
Maksudnya kondisi kayak gini kan, kita ada di, udah tahu di depan ada lubang, masa mau dimasukin? Ya udah sih, kita tunda dulu buat bukanya. Kemungkinan insya Allah tahun depan buka di Jember.
Tapi kalau memang dipatuhi ya mungkin ada reward. Jadi yang penting itu.
Kini, kondisi di Desa Growong yang sudah berubah drastis mulai dari kebutuhan akses internet yang sudah berjalan lancar.
Jadi event nasional kedua aku di basket.
Karena kami harus melaksanakan semua tahapan itu harus memiliki landasan hukum.
Dan harus ditunggu kalau sampai terbongkar dulu.
Selain para teruna, gadis di Desa Adat Tenganan Pegringsingan juga terlibat dalam tradisi Perang Pandan.
Nah, ini yang sebetulnya bisa dimanfaatkan.
Kita cari dulu daun pandan yang bakal dijadikan senjata ya.
Oleh KPU sebagai lembaga.
Sebaliknya, bagi orang dewasa justru dianjurkan untuk mengurangi konsumsi karbohidrat pada pagi hari.
Agar semua target bisa tercapai.
Karena nanti pasti akan apa namanya, kita semuanya imigran begitu ya.
Pak Ganjar Pranowo, terima kasih atas waktunya.
Tapi kadang-kadang mulutnya lebih pedes ya.
Itu di jam-jam tertentu aja apa?
lalu kemudian diteruskan ke setnek untuk dievaluasi dan juga nanti dibutuhkan persetujuan dari presiden republik indonesia
Dan banyak sebetulnya di berbagai tempat begitu.
Di negara-negara seperti Skotlandia, proporsinya mencapai 20%.
Ya, kan ada dua yang dapat mendapatkan kartu merah kan.
Dan ini agak TMI sih, tapi aku suka banget baking.
Ya Mas Bagus, kalau kita bicara mengenai banyak kasus ya sebenarnya, kalau bilang banyak ya cukup banyak ya.

Gitu, ini nggak cari solusi ini, nggak ada solusi kalau begini terus. Gitu.
Tentang batas usia capres dan juga cawapres minimal usia 40 tahun ya, Kang Idam.
Ya, sampai saat ini kita masih menunggu keputusan Presiden ya terkait pergantian dari DKI ke Ibu Kota Nusantara.
Tidak berfungsi sehingga sistem navigasinya terganggu.
Dan itu permanen lah ya.
Kemungkinan PD Perjuangan lebih besar untuk bertahan.
Yang telah terverifikasi sebagai penerima kredit usaha rakyat.
Dari Thailand sudah ada upaya penyelesaian, Pak?
Ini masuk ke kantong-kantong rumah tangga tani dulu.
Feel that it's sacred.
That he would fund this project.
Tapi mungkin pekan ini kita menunggu rilis jumlah uang beredar.
Maka penderita berpotensi akan mengalami hilang ingatan.
Lu tepat waktu juga lulus ya? Lu tepat waktu juga lulus kan? Tapi.
Ya tadi after sales-nya apa yang bisa diberikan, kemudian suku cadangnya bagaimana ke depan.
Tapi jangan lama-lama ya, cukup 1 jam saja.
Kerupuk yang sudah mengembang langsung disiram minyak dingin.
Cara pandang patriarki masih kuat.
Otak kita, otak itu sumber energinya hanya satu, dari sumber karbohidrat.
Ruangan dan juga kecepatan kereta.
Berawal dari karyawan yang iseng-iseng nyobain selada air digoreng dan ternyata rasanya enak.
Ternyata rasanya cukup nikmat loh.
Omsetnya bisa mencapai 50 juta rupiah per bulan.
Tadi dokter sempat menyinggung mengenai ya jalan kaki.
Iya, saya setuju dengan Ibu tadi.
Jadi pilihan Cak Imin sama pilihan PKB beda.
Menyembuhkan orang sakit triliunan.
Untuk tahun ini memang di KPP Pratama.
Ini apakah tidak didasari oleh kekhawatiran orang pindah agama?
Kalau idealnya itu seperti apa dan bagaimana pejalan kaki itu ditempatkan dalam ruang-ruang publik seperti ini?
Tidak dapat dipungkiri bahwa digitalisasi memang menjadi penyebab.
Ya, ada yang bisa disentuh dengan materi, ada yang bisa disentuh dengan ilmu, ada juga anak-anak muda yang bisa.
Itulah yang sekarang ini menjadi bagian dari kemenangan tidak sempurna Jokowi.
Jadi ngomongin polusi udara, kita fokusnya kepada particulate matter PM2.5.
Ada putusan MA gitu ya.
Menganut ajaran Hindu Indra, masyarakatnya masih menjaga adat dan tradisi.
Dengan susunan 32 berbahan suit bermotif printing batik Megamendung.
PKB berarti pilih Prabowo ini Gibran dong.
Sejauh ini bagaimana kondisi siswa yang turut menjadi korban, terutama yang luka berat?
Dengan bantuan binatang luwak gitu ya.
Harga price per cost itu adalah apabila hitungannya satu tray itu isinya 9.
Berkomunikasi dengan Israel sementara.
Sekarang di Bali sudah sangat minim.
Terima kasih Pak Dubes dan juga Dita. Selamat malam, sehat selalu, sampai ketemu pokoknya.
Ada beberapa sebenarnya upaya lain yang bisa dilakukan.
Baik itu yang punya anak maupun yang tidak punya anak.
Kayaknya bukan keputusan bijak ya menurut saya.
Nah, pada waktu dilantik itu.
Tinggal membuat diri mereka itu disukai untuk kemudian dipilih.
Sehingga kita rasakan perlu.
Atau mungkin pertama kali melahirkan di usia 30-an.
Ditangkap di filter dan ya setiap 1, 2, 3 bulan tergantung dari pemakaiannya ya kita buka, ya dalamnya hampir hitam ya.
Apa yang didengar pengemudi ketika aplikasi Uber menawarkan mereka pengiriman untuk dilakukan.
Pastikan pula posisi kita berada di belakang kepala ular.
Jadi saya dapat feeling dari atlet-atlet, semua atlet itu saya pengen banget bisa dapat medali emas.
Apakah booster vaksin ini berpotensi menimbulkan KIPI bagi penerima yang vaksin?
Jadi kita bilang, wah ini beneran potensi.
Mengingat maraknya informasi yang salah yang ada saat ini.
Pelanggaran kode etik yang diputuskan.
Gula darah tetap terkendali.
Anak-anak pada tingkat desa itu lebih los ya, lebih memberikan apa namanya kesempatan.
Kita tunggu regenerasi atau Dita Karang Dita Karang berikutnya intinya ya.
Sehingga itu yang akan membuat.
Itu sih kalau dari aku, jadi sayang aja kalau ditutup.
Nggak cuma gue doang, semua pemain cadangan waktu itu.
Itu mencerminkan sistem Dewan Keamanan PBB ini tidak demokratis.
Yang Mulia Hakim Mahkamah Konstitusi.
Oleh Pak Presiden di Istana Merdeka.
Makanan khas Bogor pertama yang menarik perhatian saya adalah cungkring.
Jadi emang wajar gitu ikut yang 3x3 ya kan.
Dan satu hal yang paling penting untuk kita bekerja.
Kalau catatan ECPAT itu memang yang paling besar itu adalah anak perempuan. Sekitar
Ini buat teman-teman yang dengerin mungkin nggak bisa lihat ya. Ini jadi di telapak kanan atas ya, punggung telapak ya Cen ya?
At the same time. Yeah. There's not enough. There's a shortage of drivers. When
Apakah ada catatan peningkatan?
Jika harus menaikkan harga, diharapkan para pengusaha warteg menginformasikan kepada pelanggan.
KPU Kang Idam Holik sudah bergabung.
Ya, terima kasih sekali atas kontribusinya dalam membicarakan masalah Voice to Parliament referendum itu.
Yang berhasil kemudian menjadi politikus.
Pasti pada penasaran seperti apa Gelinding Gravity Kart.
Jadi kalau kita LKPJ di DPRD itu yang dilihat.
Kalau Pak Gibran, kalau Mas Gibran gitu tetap. Jadi cawapres,
Itulah end of turn atau kalimat akhir dari iklan Partai Solidaritas Indonesia PSI.
Sore ini kita akan langsung membahas ya dengan narasumber yang sudah bergabung.
Itu kan sangat tergantung kepada banyak hal.
Saya dari keluarga itu semuanya, bahkan dari SMP itu ada yang sudah berubah.

Karena di Korea kadang-kadang artisnya benar-benar datang loh ke kafenya.
Jadi program edukasinya kepada mereka bukan kepada keseluruhannya, walaupun keseluruhan juga penting.
Ya, dari studi yang tadi kami sampaikan ya.
Sangat merugikan pelaku jasa keuangan.
Nggak kuat, nggak kuat, nggak kuat, nggak kuat, nggak kuat.
Iya, nah ini mungkin sekarang akan menjadi salah satu alat yang harus kita miliki di rumah.
Nggak ada juga sih apa namanya negara gitu bahkan atau masyarakat yang kayak yaudah kita persiapan nih, bakalan banyak childfree.
Kayaknya udah dapet beasiswa itu kayaknya udah percaya.
Jadi mamanya siapa, papanya siapa, quality anaknya itu gimana.
Sampai sekarang kalau nggak pas gitu, nggak pemanasan, langsung syuting-syuting, wristnya sakit pergelangannya. Nyeri, kerasa.
Kalau Bali pada umumnya tempat sucinya kalau tidak di timur, itu di utara atau Kajakangin.
Bagian reseller aja yang ngambil. Tahun lalu itu 1.500-an lusin yang kita beli toples, tambahannya berapa lupa. Kalau.
Sementara terkait dampak tidak membayar restitusi,
Ini yang dilakukan merupakan bagian dari proses pemasangan kulit ke rangka beduk.
Dari seorang Tatjana ini layer apa lagi sih yang bisa dikupas gitu.
Akan menjadi racun bagi pemilu.
Dengan suara yang tinggi, terus ternyata memang PKB.
Dan uang kita, uang negara akan habis.
Berarti sama kayak Audi ya, Bu ya.
Secara medis, telinga memiliki kemampuan alami untuk mengeluarkan kotoran yang masuk. Justru menjadi
Florencia Gata, Warsa, Jawa Barat.
Itu yang baru pada datang tuh kalau nggak salah swab test juga bareng Persib kemarin kan ya?
Kita itu itulah ya Somalia, Sudan. Jadi suatu ketika waktu saya pertama kali datang ke suatu acara.
Terakhir, curhat ke sahabat atau orang terpercaya.
Pihak koalisi telah menyampaikan pendapatnya kepada para pemilih menjelang pemilihan sela Dunkley pada bulan Maret.
Itu suka deg-degan gitu, takut kalau daging ayamnya ini alot. Tapi kalau di sini dagingnya benar.
Itu pakai masker bedah.
Melawan tren tersebut dan meningkatkan skor mereka.
Yang memiliki lahan itu ya memang diuntungkan.
Tapi kalau dari kami.
Kalau kita lihat kan di luar negeri.
Marketnya besar nih, karena ini K-pop lagi mendunia. Ah, no, no, no, nggak gitu. Aku memang that's me gitu loh.
Nunjukin banget, kayak ada yang nunjukin banget gitu.
Itu yang waktu sama Kak Cita sama Kayu di Turkmenistan.
Jalan Ampere RT 7 RW 2 Kelurahan Babakan, Kecamatan Setu, Kota Tangerang Selatan.
Iya, pokoknya jangan percaya gitu.
Tadi yang ada ban warna merahnya sih, sebelum lewat situ kan harus di briefing dulu tuh. Iya, benar, benar.
Di semua negara bagian dan teritori lainnya.
Pengapuran pada sendi. Kenapa terjadi?
Kalau misalnya PP-nya sampai sekarang belum ada.
Berarti. Iya. Wah. Nah, terus ini ke sini.
Yang berada di folikel rambut.
Tekanan udara, angin.
Sajian menu berbuka puasa seperti lontong isi, kolak, hingga gorengan mungkin sudah biasa ya.
Baik, impor beras hanya solusi jangka pendek.
Tapi kadang-kadang pola yang kemudian kita di dalam gaya hidup kita tadi ya.
Eh, tapi kayaknya kalau orang gak kenal lu emang bakal nyangka lu orang Bali ya?
Jadi kita bangun kerjasama kolaborasi yang baik.
Alhamdulillah sekarang saya dengar informasi.
Mendesak Indonesia, kebetulan Indonesia.
Nah lu SMA, lu abis SMP di Gloria, SMA juga nggak ini ya, nggak pusing kali ya lu ya?
Sebenarnya kami meyakini bahwa persoalan ini tidak akan begitu mudah kita selesaikan hanya dengan impor pada saat ini.
Yang tidak dipunyai di masa lalu.
Atau maintenance barang, atau maintenance instalasi begitu.
Resolusi apa Dewan Keamanan PBB.
Ya, dari segi inilah fatality rate gitu, apakah mengurangi inilah umur panjang kita ini kalau terus menerus kita terpapar polusi udara yang buruk?
Waktu aku SD itu pertama kalinya dapet juara.
Nah, ini anak-anak yang kemudian tidak dibesarkan oleh orang tua yang serius ingin menjadi orang tua.
Selamat malam, Bu Nadia, Bu Kurniasih.
Dan sebenarnya masyarakat bisa menerima ya semua pemimpin yang ada karena bisnis tetap harus berjalan gitu.
Kali itu berarti 2 minggu, paham nggak kalau misalnya satu mata kuliah. Iya.

Ya terserahlah mau dianggap apa terserah.
Oh, misalnya Bekasi lagi polusi tinggi.
When you're with somebody face to face, you
Namun ketika mereka mengejar mimpi untuk dapat menetap di Australia.
Bahwasanya dibutuhkan 28 triliun untuk bahan makanan, bangunan 48 triliun 2020.
Ternyata ustadz itu juga yang datang, sehingga kemudian ada protes gitu.
Ngaji pasaran biasanya dimulai sejak 1 hingga 20 Ramadan setiap tahun.
Sampai sekarang pun juga masih tetap berkurang ya.
Waktu saya cek di Rumah Sakit Tugu di Semarang, saya siap Pak untuk naik dari 200 ke 400 Pak, kami siapkan begitu.
Selama PPKM darurat, seluruh penumpang yang menggunakan moda transportasi publik di Jakarta
Karena bagaimana mungkin kita bisa memancing ikan laut kalau kita mancingnya di danau gitu.
Ini saya pikir sih lebih ke arah penundaan sih.
Cuma setting kebijakannya seperti apa.
Itu memang benar-benar mereka itu nggak nyerang atau apa gitu.
Bagaimana pupuk yang harus diserap, pupuk subsidi itu bagaimana ditingkatkan lagi atau bagaimana cara pendistribusiannya.
Sebetulnya itu mitos, kita juga bisa buktikan karena sebetulnya ular itu tidak takut dengan garam.
Kenapa kami harus memikirkan hal ini padahal ada kepentingan. Hidup saya sulit.
Bagaimana Anda menanggapi hal ini?
Saya mau mencoba kuliner di tempat berkumpulnya.
Daging kerbau itu kita menugaskan Bulog.
Sebesar apa pun itu, pikiran kalian doang yang cuman bisa, eh, pikiran kalian yang bisa mematahkannya.
Lengkuas salam ini yang akan rontokin zat kapurnya.
Karena semuanya sudah mendapatkan vaksin secara lengkap.
Dari kakinya, dari apanya, ini semua ada.
Nantinya DKJ ini berfungsi atau daerah khusus Jakarta nantinya berfungsi sebagai pusat perdagangan.
Oke, berarti itu ke mana tuh? Cina ya?
Mereka datanglah bermigrasi apakah sebagai traveler atau sebagai wisatawan atau sebagai orang yang memang punya misi misi tertentu.
Kebetulan ada siswa yang dekat rumah kami.
Apa anak Semarang dan UPH, kalau ini Kabupaten Semarang sama UPH.
Pertama, Michelle, apa yang jadi pertimbangan?
Jadi besok malam sudah bisa tidur di
Dan juga budaya Melayu.
Itu sebenarnya dia antara jam 10, jam 11. Iya.
Apa yang harus kita antisipasi?
Jawa Tengah, Jawa Barat katanya kan. Iya.
Ketum PBNU atau Ketum Muslimat?
Empat hal tadi yang saya sampaikan terkait dengan adanya latar belakang.
Di 2015 saya juga pernah dihubungi oleh seseorang.
Bagaimana kemudian mau istilahnya mengimplementasikan pasal 65 66 itu?
Sampah ini juga kebiasaan ya.
Ikan cakalang atau ikan tuna juga biasanya.
Kita memang belum tahu nih ini pasiennya positif atau negatif.
Dan MPL Gaming merupakan game yang akan dipertandingkan.
Tetapi walaupun kapas itu dari Jawa.
Makanan di Jawa, tapi dengan sentuhan ikan laut pada mayoritas masakan. Satu di antaranya adalah.
Dia makanya masuk SMA nya kan PPOP.
Kartu terbanyak. Kartu terbanyak. Apa kena kartu nggak Pak kemarin?
Jadi masih perhitungannya itu antara 512.000 sampai dengan ada yang berkisar 815.000 sampai 689.
Justru selain menyegarkan, minuman tradisional ini mengandung banyak khasiat.
Dan ini juga merepresentasikan Trimurti dalam ajaran Hindu ya Pak ya.
Kemudian lembaga-lembaga khusus, ya apakah khusus bahasa Inggris atau khusus bahasa Jepang, pelakunya adalah si guru khusus tersebut.
Yang penting vaksin yang sudah mendapat NIE dari Badan POM.
Dan istri saya itu.
Dan terakhir ini juga tantangan yang sekarang ada.
Memang benar camilan yang ini tuh dari Korea begitu ya.
Kita semua memahami bahwa Indonesia ini negara dengan kondisi geografis yang sangat menantang.
Dan terakhir untuk warga yang selamat, ini sudah dievakuasi semua.
Banyak yang tua-tua lagi pabriknya. Iya. Dan
Untuk menurunkan jumlah kasus konfirmasi baru.
So with Uber Share right now,
Misalnya mengenai harga eceran tertinggi.
Ya itu, saya biasanya di situ, paling yang rekomen gitu.
Bu Nadia, kenapa kemudian urgensinya harus diberlakukan per 1 Januari 2021?
Di zaman di mana informasi menyebar dengan sangat cepat,
Mereka akan bersembahyang ke tiga pura di bukit yang disebut Nur.
Jadi dari awal kan kita sudah sampaikan, bayangin coba, ketua umum kan sudah mempersiapkan itu jauh-jauh hari.
Fresh dan boleh memilih tingkat kepedasannya. Nah, ini loh yang namanya tongkol. Sekali lagi ya, jangan salah.
jika kita sedang menggunakan gas untuk memasak dan menghidupkan
Karena memiliki pantai dengan pemandangan bukit-bukit hijau.
Harus dikeluarkan dari rumah besar yang didirikan.
Supaya anaknya akhirnya keluar dari zona itu dan kembali menjadi anak yang normal.
Disengaja. Teori konspirasi sering kali melibatkan narasi rumit tentang plot rahasia.
Angkat dan kucek kucek dengan air seperti ini.
Ketiga, memastikan juga para petani ini juga mendapat harga yang fair. Nah, ini bagaimana ini?
Emang dia juga sama-sama nggak pengen punya anak gitu kan.
Besar tapi gepeng itu rasanya ada pahitnya.
Sudah tidak harus ada teknologi tambahan.
Enggak sih, tapi nggak semua dosen di UPH juga yang easy kayak gitu, yang strict juga ada.
Di 70 dan kita juga udah announce ya di Instagram, Cen.
Yakni dagingnya yang lebih tebal dan lembut.
Tapi kalau ini juga berpengaruh terhadap tingkat obesitas ya, dok?
Itu mesti harus paham ya.
Bakal seperti apa, makanya bisa dimaklumi ketika hari ini Anies bilang tidak mau berpanjang-panjang.
Jadi ada istilah kami, istilah global yang juga kita pakai di Indonesia adalah boys prostitution.
Ratusan pasang mata menyaksikannya dengan antusias.
Itu balik lagi sih gimana lingkungan kita menganggap child free itu adalah hal yang wajar.
Dan menurut aku film ini tuh anak muda banget ya.
Secara sosial makin anak.
And I find that all the time.
Ya, ada beberapa saham yang kita rekomendasikan beli ya.
Ada fungsinya untuk menghadapi.
Yang kedua, inisial I, laki-laki, umur 30 tahun.
Mungkin ada memaknai Lebaran kali ini seperti apa?
Mampu dicapai dengan angka sekitar 103,89%.
Pemred, pemilik, semua kru-kru yang masih bekerja.
Mungkin kegempaan ataupun curah hujan seperti yang tadi sudah disampaikan oleh Bahrul.
Kondisi geografis juga jadi salah satu faktor ya.
Jika di Pekanbaru, anak-anak bisa mempelajari budaya negara-negara Asia Timur.
Even in terms of understanding what even family and domestic.
The world order of fragility. It is vital for Europe, the Middle East, Africa.
Cuman memerlukan moral pressure lah.
Mereka tinggal di situ, mengatur-ngatur strategi di situ.
Dewan Kehormatan Penyelenggara Pemilu atau DKPP memutuskan Ketua KPU Hasyim Asy'ari telah melanggar kode etik dalam proses pendaftaran Gibran Rakabuming Raka sebagai calon wakil presiden. Warahmatullahi wabarakatuh.
Itu adalah karena banyaknya lansia yang juga belum mau divaksin.
Gue sih sebagai prawira holik sih gue aneh banget kalau nggak dipanggil nih.
Kita bisa mendapatkan harga-harga dari pemerintah yang terjangkau.
Hanya menghadapi dunia secara global, tapi secara
Kemudian setelah itu kalau memang memerlukan ketersediaan dari luar tadi, berarti Kementerian Perdagangan harus membuat menyetujui persetujuan importnya, PI-nya.
Tapi Kak, tapi kan itu 2012 kan kalau nggak salah kakak, Katon, Kaleb kan perform juga waktu CLS juara kan sebenarnya.
Mudah-mudahan ini bisa menjadi inspirasi untuk Anda.
Boleh. Yang tidak boleh adalah saya menyerang atau menghentikan atau mengambil.
Kalau di tingkat global perdebatan antara ateis dengan kelompok ateis dengan yang teis ya.
Keliling Jakarta tapi rasa internasional.
Dapat penghargaan, kan targetnya.
Proses kreatif itu sangat baik untuk semua pihak tetap melakukan dan tetap menjalankan.
Pak Prabowo ya ketawa aja, oh begitu, ya sudah kalau begitu.
Karena referendum tersebut akan dilaksanakan pada tanggal 14 bulan ini.
Provinsi Papua Selatan meliputi Kabupaten Merauke, Bovendigul, Mapi, dan Kabupaten Asmat.
Kurikulum sekolah yang perlu di.
Tanahnya ya, terus bangunan 200.
Kalau Iya, Car Free Day, iya.
Kemudian sekarang mundur lagi di 19 sampai 25 Oktober 2022.
Ya, yang namanya teman perjuangan datang dan pergi dalam politik kan itu biasa saja kan gitu.
Terus ngelihat apa yang kita latih, seperti apa komposisi pemain kita gitu.
Oh ya tadi harusnya fall itu Jamal Murray terakhir.
Setiap anak berhak atas kelangsungan hidup, tumbuh kembang, serta perlindungan dari kekerasan dan diskriminasi.
Karena memang seperti yang Bu Devi bilang ya.
Kita harus menghormati, inilah keindahan Indonesia.
Siapa ya? Ada kayaknya. Main di mana? Pasifik kalau nggak salah. Si Mas Rian tuh, Rian Mahendra namanya.
Kelainan otak bisa disebabkan karena infeksi, trauma seperti kecelakaan yang mengakibatkan terjadi benturan pada kepala,
Papa mama lah, aku lebih ke basket juga.
Ini adalah saat di mana kita harus menentukan komitmen kita.
Tidak ada jaminannya kalau menurut saya seperti itu.
Nah ya tergantung perspektif dasarnya.
Pertama, kuasai medan dan objek foto.
Dalam penyebaran Islam di Pulau Jawa.
Arus balik dari jalur selatan Jawa Barat menuju kota Tasikmalaya dan Garut semakin ramai pada Sabtu 13 April.
Saran saya ya itulah. Kamu nggak bakal menghasilkan anjing yang bagus tanpa komitmen yang baik dan passion.
Batin. Tidak ada yang mudik nih Bapak-bapak.
Kubah itu kan lava yang keluar, beku, numpuk, numpuk, numpuk.
Kemudian betul-betul kalau ada pelanggaran ada jeweran ya.
Berikut ini laporan tentang hal itu yang disusun oleh Cameron K. Untuk SBS News.
Kita tidak mau jadi bangsa yang kebarat-baratan.
Di atas katakanlah 200, 300 gitu kan.
Semua bulu-bulunya kita bentuk supaya lebih bagus.
Jadi kami kemarin kok sudah komunikasi dengan BPK, BPKP, KPK, Kejaksaan Agung, dan kepolisian.
Karena kan berdarah siapa yang mau kayak gitu kan.
Di utara ini kan dengan jumlah sekitar 200 penduduk tersisa dari 900 ribu, mereka lebih parah mengalami kekurangan makanan.
Jadi mungkin lebih mudah menerima gitu ya.
Tapi yang paling penting adalah bagaimana kita bisa menghargai toleransi pendapat orang-orang ya.
Nah, bagaimana pelaksanaannya dan bagaimana jika Anda berhalangan datang ke tempat pemilihan?
Dari varietas Oce atau duri hitam dan Musangking asal Malaysia,
Untuk neraca balance itu ada di Kementerian Perdagangan.
Indonesia akan bermain di Gelora Bung Tomo selama babak penyisihan grup Piala Dunia U17.
Nah, jalan kaki kan memang menyenangkan ya.
Jadi tiap hari itu bisa 3 kilo.
Pada jam berangkat maupun bubar sekolah.
Pengembangan teknologi dan pengembangan kapasitas lokal.
Kalau bagi teman-teman yang pro natalis gitu.
Saya satu-satunya mahasiswa yang berjilbab.
Kita juga ada bursa karbon gitu ya.
Saya tidak tahu surat itu diberi title love ya.
Nilai budayanya sangat tinggi dan mereka cepat sekali. Bahkan saya akhirnya mendirikan grup tari. Saya rekrut seorang local star yang
Jadi seharusnya tidak mempengaruhi putusan lembaga ya.
Mereka menyampaikan apa resolusinya ini disetujui oleh semua negara anggota Dewan Keamanan PBB.
Beliau karena beliau sangat demokratis.
Para peneliti mengklaim bahwa mereka telah menemukan peningkatan.
Jadi pihak-pihak yang kemudian nanti divaksin juga nanti secara aktif juga ikut terlibat begitu ya, Pak Ganjar?
Langkah untuk melestarikan dan melindungi keanekaragaman hayati dunia.
Dan bagi Anda yang penasaran, bisa langsung menonton gelaran ini di Trans Studio Bandung.
Ditemui usai rapat dengar pendapat di DPR, Ketua KPU Hasyim Asy'ari mengatakan pihaknya telah mengikuti proses sidang sesuai kewajiban dan memberikan keterangan serta argumentasi di proses persidangan.
Adapun layanan pemberian vaksin dimulai dari pukul 9 pagi hingga 11.30 siang.
Karena rata-rata pedagang-pedagang, teman-teman pedagang-pedagang di bawah.
Pada saat pagi tadi kami sempat mengalami kondisi kemacetan karena memang adanya kecelakaan truk pasir.
Iya. Oh, itu emang peraturannya dari dulu emang gak boleh ya kalau udah main timnas senior ya?
Ya, kita kan tradisi kental nih Pak, Nyama Braya. Itu bagaimana Pak Bapak untuk di Bali sendiri nih Pak?
Tapi buat anak muda tips yang selanjutnya.
Kan kalau di kita kan belum sampai ke sana ya.
KPU, DPR, dan pemerintah sepakat pendaftaran Capres-Cawapres dimajukan menjadi 19 sampai 25 Oktober 2022.
Jadi angka putus sekolah sekarang karena kecanduan gawai tadi itu, kecanduan.
Terlebih dahulu bagaimana media.
Tapi bagaimana menjaga kepercayaan publik? Yang pertama saya selalu mengingatkan kepada teman-teman waktu itu.
Tapi ingat, mereka yang sudah minimal 6 bulan sebelumnya melengkapi dosis 1 dan dosis kedua.
Yang PKB mendapatkan raihan kursi dan suara terbesar.
Dan juga karena faktanya di lapas-lapas ini yang over capacity itu adalah narkoba.
Dijual dengan harga Rp45.000, menu ini sudah disajikan sejak 5 tahun yang lalu.
Atau apa yang kami masih lemah.
Ada banyak kemasan yang disediakan, mulai dari botol kecil hingga botol sedang.
Nah, Mbah, berbicara soal kejadian hari ini.
Yang penting kan kita, yang penting kita nyamannya enggak gitu di klub itu.
Di Aceh ya pada saat itu.
Casey Leatham adalah seniman multidisiplin dan ahli penenun dari masyarakat Taungurung, bangsa Kulin di Victoria.
Karena integritasnya di dalam menegakkan demokrasi dan konstitusi.
Housemaid ya, di sana namanya domestic. Jadi itu juga pengaruh pada image ya.
Ngelihat dokter-dokter yang ngajarin mereka udah spesialis jago-jago.
Tapi masyarakat Indonesia yang suka ke pantai itu minoritas.
Lalu berapa besaran harga vaksin COVID-19 yang harus dibayar masyarakat umum?
Selamat malam, Bu Nadia.
Mulai dari toko aksesoris, danau mini, hingga perahu wisata.
Lalu bagaimana potensi eskalasi konflik Israel-Iran akan saya diskusikan.
Nah, misalnya hak-hak konsumen.
Adonan harus dibuat setiap hari agar kualitasnya terjaga.
Ketika Ish Kariman itu saya terjemahkan ke dalam apa namanya, hidup.
Angga Putra, Helmi Suryanegara, Bandung, Jawa Barat.
Namun WHO mengatakan jumlah yang terpengaruh tidak signifikan.
Sering terjadi kepentingan negara itu.
Minimal model antri, model data, terus kemudian agar lebih cepat mungkin mejanya akan kita tambah lebih banyak lagi.
Tolong kalau waktu pembahasan peraturan.
Tapi nggak mau lihat hak konstitusinya, selama itu juga kelompok minoritas pasti tidak terpenuhi haknya.
Ketika dipanggil sidang kami juga sudah hadir memberikan jawaban, memberikan keterangan, alat bukti dan argumentasi-argumentasi.
Terus kayak ngenalin juga kayak Mang Dede pernah juara dunia.
Lebih dalam ya. Mungkin perlu dilihat kalau di luar kan usia 80 tahun itu masih jalan-jalan.
Ya, Maggie, tadi kita sudah mendengarkan penjelasan dari Pak Budi ya.
Itulah yang kemudian nanti akan dihitung oleh Bu Mega ya.
Sampai Rp300.000.
Dan kita nanti dengarkan dulu.
Tapi pas lu dapet beasiswa itu merasa lu kayaknya gue bisa berbuat banyak nih di basket atau momen lain?
Dan dampak terhadap keanekaragaman hayati, semuanya ini merupakan bagian.
Dulu, ya tahun yang lalu, kita tidak punya modal kekebalan di populasi.
Karena mereka udah bisa pesan melalui online.
Salah satu sarana upacara yang wajib ada dalam ngaben atau pelebon.
Menurut saya dalam perjalanan 5 tahun.
Ini baik dari produsen minyak goreng, kemudian juga bahkan ini juga sisi positifnya.
Jadi Komisi 2 juga harus melaporkan ke fraksi.
Untuk membahasnya sudah bergabung melalui sambungan virtual Ketua Umum Ikatan Pedagang Pasar Indonesia Abdullah Mansuri.
Berdatangan untuk menikmati durian khas lereng Gunung Semeru ini.
Saat berlangsungnya upacara pembukaan PON ke-20 di Papua.
Jadi saya akan mencoba rasanya seperti apa.
Tapi negara lain juga mengalami hal yang sama seperti India membatasi negara-negara tertentu yang bisa mendapatkan beras.
Karena kalau tidak salah ini asalnya itu dari singkatan End Child Prostitution and Trafficking.
Nggak sabar ya kayaknya untuk makan, langsung aja kita makan.
Hari pertama seleksi boleh ikut.
Kadang-kadang ada yang nyuruh, kadang-kadang enggak.
Andalan itu adalah kayu dan saya lihat sendiri. Saya ada bilang dikit gitu, Pak, saya lagi dapat slot to Global Village dan tema.
Anda tak perlu khawatir dengan kualitasnya.
Berarti sudah dikonfirmasi ya oleh Pak Menteri.
Jadi apa yang harus diperhatikan pasangan, orang-orang yang berada dalam hubungan ketika
Mereka akan memacarin anak tersebut yang targetnya adalah.
Nah, itu sudah kemudian bisa memberikan satu dampak-dampak efek kesehatan yang secara positif.
Singkat saja nih Pak, bagaimana ke depannya terkait hal ini?
Karena kita tahu tahun lalu sempat ramai ada yang menyebutkan di atas 100 ribu.
Yang dijalankan oleh sekolah dan kampus.
Emang kedengerannya peluit panjang apa peluit pelanggaran?
Mengidentifikasi banyak talenta diaspora kita.
Dan sekarang alhamdulillah sudah masyarakat itu merasa bahagialah apa yang telah kita laksanakan bersama pemerintah.
Uniknya, rumah yang dibangun pada tahun 2021 ini terbuat dari kontainer bekas.
Memerintah negara untuk menghentikan, melakukan.
Kesibukan dapil, kesibukan capres cawapres.
Jumlahnya terus bertambah, perlu pencocokan nama.

Apa namanya, menihilkan suara korban.
Kemudian juga pusat kegiatan layanan jasa dan layanan keuangan.
Sehingga kalau terpajan polusi udara itu yang terjadi ISPA paling sering, batuk pilek berulang karena pengaruh udara.
Badan Frekuensi Nasional negara itu telah memerintahkan Apple untuk menarik iPhone 12 dari pasar.
Oh, ini tempat jangan, bahkan ada himbauan untuk tidak keluar dulu di tempat ini.
Skema aturan pemberian insentif kendaraan mobil listrik murni akan diumumkan pada 20 Maret 2023 mendatang.
Ya ada, tapi itu terbatas ya. Ada program-program semacam itu yang sudah dikembangkan.
Ia pun pernah diperbantukan di salah satu pondok pesantren di Banyuwangi.
Bapak Presiden sendiri mengatakan di 79 daerah itu kekurang beras.
Kalau nggak bisa dihindari ya pakai masker.
Terutama misalnya kalau di rumah sakit itu menemukan kasus yang mirip ya seperti yang kita temukan pada petugas di Wisma Atlet ini.
Mereka bisa membeli sesuatu yang mereka suka.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Aduh, ini siapa yang habis makan nggak pernah dikembalikan?
Sengaja dibuat seperti itu ya berarti ya?
Antara manajer dengan head.
Berbasis vegan selama isoman. Sebelum PPKM level 4, per minggu ada sebanyak 50 orang yang
Memang sudah mulai harus.
Fights to get out of that one.
Banyak juga kemudian mengatakan pemerintah juga harus mengejar vaksin mempercepat.
Sekali produksi, sedikitnya 2 kuintal.
Haruslah konsisten dengan prinsip-prinsip kebebasan, kejujuran, keadilan.
Membidangi edukasi dan perlindungan konsumen.
Dengan interest rate yang rendah.
Yang kemudian datang dari Nigeria.
Kemudian kita sampaikan bahwa kita tidak bisa memuaskan seluruh pihak 100%.
Tauco basah yang sudah diolah disimpan ke dalam gentong dan sudah bisa dipasarkan.
Nah, jadi harus dimasukin dulu nih.
Amin. Alhamdulillah saya syukuri itu adalah.
Produksi itu bisa dinikmati di September ini.
Pada peluncuran indeks transformasi Bertelsmann yang dirilis setiap 2 tahun dan menilai lebih dari 130 negara. Negara-negara yang mengalami kemunduran terbesar dalam hal demokrasi.
Menurut saya perlu kita pikirkan untuk kebijakan baru di bidang pemasyarakatan.
Ceritanya. Nah, tapi saya karena.
Tetapi kemampuan mereka dan jumlah mereka sangat kecil dalam mengatasi masalah itu.
Dita, pada saat kemarin Pak Presiden Jokowi datang ke Korea Selatan.
Menyerukan pemerintah dan otoritas kesehatan.
Gitu. Dan jadi kayaknya nggak fair untuk menuntut anak.
Sebagai salah satu untuk memberikan udara.

Dalam fenomena yang terjadi ini dengan jumlahnya yang meningkat begitu pesat, bagaimana, Bung Sofyan ini?
Dan untuk mengetahui kondisi terkini erupsi Gunung Semeru, sudah ada koresponden CNN Indonesia Miftah Farid yang berada di Desa Sumberwuluh, Candipuro, Lumajang, Jawa Timur.
Benihnya ini nggak semua daerah sama, Mbak Des.
Tapi sekarang posisinya lagi minus.
Karena tauco akan dikeringkan secara alami dengan sinar matahari.
Minuman berempah dingin yang juga memiliki efek menghangatkan badan.
Di OJK gitu dan OJK mengawasi.
Jadi tadinya saya memilih untuk tidak booster.
Setelah dipastikan bersih, rebus kacang kedelai.
Nanti kalau sudah tinggal sedikit sekali orang yang tidak paham.
Tapi juga dampaknya boikot itu juga tidak signifikan sih.
Dan Kementerian Pendidikan, Kebudayaan dan Kementerian Agama harus membuat kebijakan perlindungan anak di lembaga-lembaga pendidikan itu.
Jadi lutut sama ankle. Ya.
Melihat ini kemudian menjadi peluang bermunculan.
Cuman pas makin ke sini makin berkurang tapi tetap ramai.
Mempertahankan pengaruhnya, kalau kekuasaan kan agak sulit.
Ini apakah dengan adanya vaksinasi booster ini tidak menimbulkan polemik baru begitu?
Seberapa siap pemerintah mengantisipasi ancaman penyebaran?
Sekarang ini lagi diurus sama saya, sama kakeknya, sama neneknya di sini.
Eits, tapi demi kelestarian, jangan dipegang-pegang ya penyunya.
Udara, sinar sangat bisa dinikmatin di dalam kamar.
Kemudian pencabutan hak pilih hingga 4 tahun.
Jadi kalau orang bicara stok, ketersediaan, harga naik, harga turun.
Ngaben besar-besaran ini disaksikan oleh puluhan ribu warga lokal dan wisatawan.
Tapi sikap eksklusivismenya tetap berkembang.
Dan ini bisa memberikan gambaran yang cukup lengkap ya mengenai data dari kualitas udara di Jabodetabek.
92 di DPR saya pertama kali juga pakai jilbab.
Bangunan di tengah-tengah pondok ini adalah Masjid Agung Buntet Pesantren.
Salah satu kejuaraan e-sport terbesar di Indonesia ini.
Kalau kita bedah DNA-nya.
Artinya bahwa kita terus akan mendampingi klaster-klaster untuk mendapatkan cabai yang lebih murah.
Tidak semua buah sukun jauh dari jangkauan.
Mungkin itu lebih tepatnya masyarakat internasional.
Dan juga masyarakat bisa menahan diri untuk tidak banyak bepergian.
Berharap menjadi suatu hari nanti.
Terutama untuk mendapatkan legalitas. Zayul Haq, Sidki Irfan, Kabupaten Garut.
Mati Allah. Kaki udah nggak kuat nahan, kaki ini udah sakit.
Nah, sudah tahu kan?
Karena the one and only, Gerindra itu capresnya hanyalah Prabowo Subianto.
Makanya ikutin perjalanan saya menyusuri halte-halte cantik di Ibu Kota DKI Jakarta.
Untuk merawat joints kita.
Jadi kontainer ini kan berdiri di atas pondasi yang agak tinggi.
Tidak cocok buat konsumennya.
Yang membutuhkan kecepatan dalam hal.
Waktu di kawasan Tugutani itu kami jadikan sebagai momentum Hari Pejalan Kaki Nasional ya.
Tetapi saya terus terang lupa.
Apple menyatakan tidak menerima hasil pengujian itu.
Jadi ada situasi kehidupan yang menimbulkan stres.
Bagaimana dengan daerah yang capaian vaksinasinya rendah?
Boleh ntar kalau udah agak deket ke Jakarta kita beli, Kak. Boleh, boleh.

Kalau perlu ada menyiapkan kader.
Instruktur akan menemani sekaligus mengarahkan posisi Anda agar tetap stabil dalam posisi horizontal.
Dan terdiri atas tiga tingkatan.
Yaitu genome surveillance misalnya.
Karena darah hanya akan membeku sebentar saja bila dikompres es.
Nah, apakah ini sebenarnya memang tidak bisa kita prediksi begitu?
Tapi ada juga pengembang yang berhenti benar-benar.
Bila ternak bisa bertemu dengan pemiliknya, terlebih dalam kondisi sehat.
Karena kita nggak pernah tahu kesempatan itu kapan datangnya gitu.
Es oyen sudah, es teler juga sudah.
Minggu ini, mulai tanggal 11 September.
Karena apa pun yang kita lakukan di sini tidak bisa digantikan dengan orang lain ataupun digantikan dengan uang.
Piala Presiden Esport 2021 ini adalah hasil kerja kolaboratif.
Selama evakuasi berlangsung, sebisa mungkin jaga jarak dengan objek sekitar 2 meter untuk meminimalkan kontak dengan hewan melata ini.
Dari Derawan, Anda bisa menjajal pulau berikutnya yakni Kakaban.
Ketika dari kecil mungkin mereka pengennya emang jadi dokter.
Kalau pelaku usaha jasa keuangan itu.
Jangan sampai menjadi ledakan baru atau menjadi sebuah hal yang tidak baik buat semua.
Nah, PPOK juga berkaitan dengan pajanan polusi udara yang tinggi.
Perjalanan saya belum usai. Selanjutnya saya menuju jembatan penyeberangan orang.
Untuk bepergian, untuk masuk ke area publik.
Nah, kan dari dulu ya Semeru ya awan panasnya mengendap ke besok goblokan.
Biasanya kalau yang paling parah luka perang pandan di leher.
Kalau misal mau nanti aku kasih ini, aku kasih kontaknya gitu, kasih kontaknya Kak Fajar, Kak Roro kan panggilnya.
Khususnya Amerika Serikat dan dalam hal ini juga China dan Rusia.
Karena nggak ada, duh nggak segampang itulah, UPH itu bener-bener ketat banget.
Di Bali persaingannya tuh dia berat banget.
Semestinya nih kalau misalkan wasit ini mau fair gitu.
Baik Pak Isi dan juga Pak Tungkot, sayang sekali waktunya terbatas.
Ya kayaknya gue sih, kalau gue nggak salah ya, kalau nggak gue salah ingat.
Balapan Supermoto dalam Super Adventure International Supermoto Race seri Kejurnas 2023 resmi diselenggarakan di Sirkuit Parkir Barat, JIExpo Kemayoran, Jakarta pada 27 dan 28 Oktober 2023.
Lebih dari seminggu ya berarti udah habis. Nah, jadi itu pinter-pinterannya kita gitu.
Serta warnanya cenderung putih transparan.
Psikolog menekankan, FOMO bisa berdampak negatif pada diri seseorang.
Oh, mereka alumni Tritunggal tuh Natasha Debbie sama ini.
Kanan lagi tuh. Nembak lu lumayan juga tuh.
Selain Tasya, Sri Mulyani juga sudah mengerjakan pesanan kue Lebaran.
Setelah sempat kesulitan, akhirnya saya bisa naik ke dahan pohon sukun ini.
KIP Kuliah adalah bantuan pemerintah untuk lulusan SMA sederajat yang punya potensi akademik.
Ayu Ngurah Dewi Kartika, Widowati, CNN Indonesia, Denpasar, Bali.
Dalam episode Australia Explained kali ini pendengar,
Ada, iya. Salah satu keuntungannya begitu. Begitu.
Kemudian didistribusikan melalui media media platform yang ada.
Tapi di dalam tuh bener-bener harus merhatiin apa yang dibilang sama instruktur kan.
ECPAT menemukan sekitar 10 hingga 12% dalam permintaan seks anak, ya, itu adalah anak laki-laki.
Ada Wakil Ketua Komisi 2 DPR Saan Mustopa dan juga Komisioner KPU Idam Holik.
Yang ada hanya dirimu duduk di sini bagaikan di bumi ini tidak ada siapa-siapa selain dirimu dan alam semesta.
Yang angka suaranya telah diumumkan secara resmi oleh Komisi Pemilihan Umum.
Sementara kelompok konsumen Spanyol.
Violence looks like, because a lot of people understand domestic violence.
Ya, meskipun ada catatan di sana.
Tidak kita harapkan di mana pun sebetulnya.
Kemudian juga yang dari arah Jakarta menuju ke arah Cikampek di tol Jakarta Cikampek ini sendiri.
Jadi bisa dilakukan apa ya, proses pemidanaan yang sebetulnya tidak harus pidana penjara ya.
Dan itu dia tadi interview saya bersama dengan cast, sutradara dan produser dari film Perempuan Bergaun Merah.
Destinasi wisata spiritual melukat kini banyak bermunculan di Bali.
Bener nggak nih? Bener nggak? Agak deg-degan nih.
Olahan yang biasa menggunakan tauco kebanyakan adalah Chinese food.
Ini hal-hal yang sangat sensitif sebenarnya.
Komoditasnya apa yang akan kita tanam situ.
Pemilihan yang dijalankan secara bebas.
Mungkin ada beberapa hal yang
Hal ini penting untuk memastikan fair playing field di industri telekomunikasi di tanah air.
Informasi yang diterima CNN Indonesia, para mahasiswa korban penyerangan memilih pindah tempat tinggal.
Jadi saya kira udah saatnya gitu ya bicara.
Ya, ini cukup banyak, sedangkan bangku kita ini kan cukup terbatas.
Saya ke Pak Jazilul terkait dengan anggaran tadi sama sangat dipaparkan oleh pihak dari peneliti sendiri.
Tapi yang jelas sepertinya Sandi sampai saat ini masih mengincar bagaimana mendapatkan tiket pencapresan di 2024.
Di Indonesia kita di bond itu.
Gitu ya, Pak. Kayak juara Piala Dunia, Pak.
Ini ciri-ciri kalau yang bagus nih.
Menghabiskan dana sebesar 783 miliar rupiah.
Nah, bagi kami sabung ayam di Tenganan itu atau Tabora itu tidak boleh ada taruhan.
Itu yang bisa dilakukan ya.
Karena banyak dahan-dahannya. Ini saya coba naik ke atas.
Di perkotaan untuk menyerap ini.
Dari target rencana jumlah wajib pajak yang menyampaikan SPT.
Tetap jalanin passionnya, tetap dapat apa, gunain talentaku, tapi di kuliah yang bagus.
Saya juga sudah menyampaikan kawan-kawan.
Jadi kalaupun ada.
Dan juga capaian dosis 1 pada lansia itu minimal 60%.
Tahun ini pemerintah mereka cuma menarget pertumbuhan.
Kalau mau coba kita bisa di atas. Jadi bisa spot gedung-gedung yang tinggi gitu kan.
Kita ingin industri tumbuh dengan baik.
Dari apa aromanya, baunya pasti ada perubahan.
Belum, nggak parah sih, maksud udah new normal gitu.
Aduh, ini cara saya buat agak meringankan.
Yang pasti sebelum gue bisa tanggung jawab di waktu 1 menit.
To be added. So I think the idea is, ya, orang dari mana pun kalau sudah datang ke Australia dan tinggal di sini.
Dan bahkan kadang-kadang bisa mengkritik tanpa menimbulkan luka gitu.
TKPP garis miring Romawi 12 garis miring 2023.
Lu masuk MP berarti sama masuk UPH tuh bareng ya? Kalau nggak salah ya?
Di aduh apa Apollo.
Nanti setelah digoreng setengah matang, dikasih bumbu.
Seperti kemarin ya, pada saat Natal dan Tahun Baru, setelah itu potensi lonjakan kasus aktif COVID-19 bisa saja terjadi.
Waktu atau jadwal saja.
Dengan kualitas SDM Jawa Timur.
Kita kembalikan ke orang tuanya, bina.
Rangkuman berikut ini disusun oleh Melissa Compagnoni.
Dan hujan besar yang sudah melanda sepanjang hari Senin ini.
Dan wisatawan dengan mungkin ya selera tertentu.
Yang jadi bahan apa ya, Pak Marji ini jadi apa?
Tapi negara-negara lain, Thailand misalnya masih, atau negara-negara yang mungkin hukumnya juga tidak.
Habis dagangan belum laku tuh paling pahit.
Sehari sebelum pembakaran jenazah dilaksanakan, ada ritual yang wajib dilakukan oleh keluarga.
Nah, ini kalau kemarin kita tag sama anak Semarang.
Jadi orang yang datang ini tidak langsung bisa mengambil dari display ya.
Yang jadi masalah adalah proses penegakan hukumnya.
Tapi sekarang lu masih terapi nih berarti? Apa enggak?
Kita hanya bicara Jawa Tengah, Jawa Timur, Jawa Barat, Sumatera Selatan, Lampung, NTB, Sumbawa, Sulawesi Selatan.
Lalu kemudian dia memilih orang yang katanya punya integritas gitu.
Terus meningkat dari hari ke hari selama bertugas di sini.
Dalam satu bulan dirinya mampu mereparasi 10 bentor dengan harga yang bervariasi sesuai permintaan.
Nah, hanya saja memang ini yang mungkin kita pahami bersama bahwa imunisasi rutin ini memang tidak bisa untuk semua orang.
Terbatas. Jadi jumlahnya masih.
Untuk beras Bengawan di Rp12.750.
Dan untuk kondisi di sini memang cukup kondusif, di mana nantinya masyarakat yang ingin melaporkan SPT tahunan juga nantinya akan ada petugas yang ikut membantu jika ada kesulitan.
Kalau seharinya ya 300.
Sampai saat ini masih belum turun harga beras, malah masih stagnan harga beras ya.
Berarti ini kurang literasi atau memang katanya ini di tiap-tiap agama nggak ada yang mengajarkan kekerasan.
Maka dari itu menjaga tumbuh kembang anak itu merupakan kewajiban mutlak bagi orang tua dan orang di sekelilingnya.
Puti Fanfudi, Warsa, Jakarta.
Sebanyak 41% responden tidak bersedia untuk divaksin.
Terima kasih banyak Pak Budi Awaludin.
Antusiasme supporter kita menyambut.
Walaupun temennya rada rada bingung ya.
Divonis 15 tahun penjara dan denda 1 miliar rupiah.
Whoosh digunakan sebagai nama kereta cepat Jakarta-Bandung karena sesuai untuk menggambarkan kecepatan.
Ya tentu saja ada tekanan-tekanan penyanderaan.
Saya bersama istri saya berkenalan dan makan bersama dengan Dita dan produsernya.
Kalau untuk orderan GoRide-nya sendiri ya mungkin pasti di jam-jam tertentu.
Di era Kabinet Kerja 3.
Karena kita nanti khawatir dia nggak maksimal.
Kalau kita bangun rumah seperti ini bisa lebih dari 6 bulan.
Ya, enak aja khas Cianjur.
Tapi ternyata harus disiapkan secara manual seperti ini.
Karena penting untuk kemudian melihat bahwa dalam melihat kompleksitas keamanan kawasan di Timur Tengah.
Children to when they turn 18, what would you like them to say about you? Thanks, Dad. I really appreciated that you, and what would be the end of their sentence?
Dicampur dengan keripik tempe yang ketumbarnya kencang sekali ini menyegarkan sekali.
Bagaimana mereka merecovery ketika anaknya menjadi korban kekerasan seksual.
Nah, kalau di angkotnya sendiri ngelihatnya penuh apa setelah masuk nih?
Sesuatu dalam konteks ini misalnya perang.
Karena kita tidak bisa memproduksi atau kita tidak memproduksi.
Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi mempertimbangkan skema 4 orang dalam satu mobil.
Mengungkap asal-usulnya, menjelaskan mekanisme dibalik disinformasi.
Masukkan tangan ke dalam gunungan kacang.
Yang memang seperti misalnya kita.
Kemudian yang dipersiapkan lagi adalah off farm, pabrik.
Bahwa perjuangan Dita bisa sampai mencapai hari ini sungguh luar biasa mengesankan buat saya.
Sebenarnya kalau ya ini yang kadang-kadang persepsi yang muncul kepada di masyarakat.
Oke, dan ini dengan grooming kayak gini juga membuka jasa groomer.
Yang baru dipotong itu langsung digoreng setengah matang.
Ya, desainernya namanya Wirama Pratama.
Dari kayu ulin berwarna hitam.
Uang pangkalnya lu diskon 50 gitu kan.
Nah, artinya ini sama dengan jumlah-jumlah kasus ya penyakit-penyakit lain.
Itu gimana Mas menanggapi peluang dan ya.
Where democracies tend to be more prosperous and more peaceful than other types of government. It's probably a case of these things mutually reinforcing.
Pak Menteri Agama yang sekarang itu memang ngegas gitu.
Kasus-kasus kekerasan yang dilakukan oleh anak terhadap anak. Saking banyaknya hampir tiap hari ada yang melapor.
Penjual bisa menambah atau mengurangi isian dari kedua jenis es tersebut.
Oke, karena ada keterbukaan akses informasi, kemudian cara berpikir.
Akan ada nanti kayaknya.
Dua halte ini memiliki desain yang mirip.
Cakupan vaksinasi setinggi mungkin.
Kuliahnya tuh bener-bener seketat itulah. Jadi satu semester tuh pokoknya kita cuma punya jatah bolos 2 kali.
Jadi semuanya itu aku siapin malamnya, udah aku prepare buat besok pagi tinggal cemplung-cemplung masak.
Tak jarang para konsumen pun mengajak Ananda dan rekan-rekannya untuk memotret di acara-acara komunitas.
Ya, jadi masyarakat ya nanti karena kita melihat jumlah wajib KTP kita di Jakarta itu jumlahnya 8,3 juta.
Jadi kita tahu bahwa Indonesia memiliki potensi diaspora yang besar.
Karena apakah vaskes atau mungkin lab yang memasang harga rendah itu juga menjadi pertanyaan kredibilitas ya kan?
Ke-13 kegiatan-kegiatan teknis dari KP, dari pencalonan pasca pendaftaran itu memadai atau tidak.
Karena bisnisnya menerima ulasan buruk.
Dan ini pasti punya pengaruh gitu ya.
Dan saya ceritakan kepada Presiden dan Ibu Negara, beliau terkesan sekali.
Mengingat dari hasil penelitian Lembaga Survei Indikator Politik Indonesia.
Kalau di Bali tuh Denpasar, Badung, kayak gitu.
Kopi gel ini bisa bertahan selama 9 bulan dalam kondisi segala cuaca.
Ananda dan Reza memiliki sejumlah tips.
Yang paling penting adalah konsep toleransi itu adalah kita nggak perlu, saya nggak perlu berpura-pura jadi mas.
TikTok sama YouTube ya, CNN Indonesia.
Ya, terutama di TV digital.
Masalah klasik yang selalu berulang sepertinya, Pak.
Tapi karena tidak lucu ya, mereka harus menjadi satu panutan ya.
Mirasari melanjutkan, arang biasanya digunakan untuk konsumsi medis sehingga dikonsumsi dengan dosis tertentu.
Menurut Anda apa kunci ya untuk menghadapi varian Omikron ini agar tidak menyebar?
Yang ditempuh dirasa cukup jauh. Enaknya lagi, penumpang dapat menawar harga.
Saham buka juga kemarin menguat.
Jurnas baru SMP kelas 2 kalau nggak salah.
Setelah itu, waffle diberi berbagai topping, di antaranya krim, coklat, potongan stroberi, dan terakhir es krim vanila.
Mengalir dulu waktu SD kita biasa tampil sendiri-sendiri.
Secara modern, apakah itu sudah dilakukan di Indonesia?
Warga mengatakan banjir terjadi sejak kemarin.
Tapi di situ pun hanya otonomi saja Palestina kembalikan ini.
Bisa diterima oleh seluruh kalangan massa.
Atau tidak memang mau sengaja untuk melakukan sikut.
Ada sistem pengeremannya, bahkan double pengeremannya.
Semarak kebersamaan dan keceriaan sangat terasa pada Minggu pagi di kawasan Kelurahan Kukusan, Kecamatan Beji, Kota Depok, Jawa Barat.
Saya pengen tahu, mungkin banyak juga orang yang belum tahu kan, Pak.
Itu kan membebaskan pemilihnya ya.
Di 14 titik penyekatan di sekitar Jabodetabek ini ternyata sejauh ini belum ada informasi lanjutan apakah memang dilanjutkan.
Customer foto di sini, nanti dari hasil fotonya mereka tinggal pilih. Dari satu file fotonya kita hargain 5.000.
Jauh, Kak, jauh sumpah.
Atau ada ukuran sendiri.
Tahun ini akan ada lagi 100 titik.
Itu perubahan postur manusia itu apalagi di anak anak kecil.
Kalau dari sisi penerimaan dan sanggupan masyarakat untuk divaksin,
Bisa memperoleh minyak goreng ini.
Karena memang berapapun banyaknya anggaran.
Aku menganggap sejauh ini ya baik lagi karena aku nggak dari lingkungan yang basket.
Dan justru sukses dong kalau ada pengaduan makin banyak.
Atau itu jadi infeksi tersendiri.
Peti kemas atau kontainer merupakan peti yang biasa digunakan untuk mengangkut barang dalam jumlah banyak.
Tapi yang jelas gawai merupakan salah satu.
Iwan Hermawan, Dwi Ari, Jakarta.
Supaya nafas Indonesia juga memiliki nafas yang panjang sehingga bisa melakukan riset dan memberikan informasi.
Sushi yang ada di tangan saya ini harganya hanya Rp8.000 saja.
Emang lu basicnya gak ada interest sama basket ya awalnya ya berarti ya?
Misalnya, atau mungkin dipasang jok dengan warna-warni, ataupun juga tendanya dihias dengan
Yang menggunakan layanan bus Transjakarta sekitar 400 ribu perharinya.
Perang Pandan itu tidak ada menang ataupun kalah.
Kalau pindah ya, dulu jujur nggak ada, sama sekali nggak ada untuk pindah.
Ragam variasi menu jengkol.
Jadi ini saya pakai bahasa yang mudah.
Apa yang Presiden sampaikan pada saat itu?
Dalam kurun waktu yang sangat lama.
Lebih tua setahun kan ya kak dari kakak ya?
Enggak, kalau masalah siap atau tidak, akhirnya nanti waktu yang akan menjawab gitu.
Yang seharusnya itu sudah harus dievaluasi setelah itu.
Bersama Kepala Badan Pangan Nasional kita, Pak Arief Prasetyo Adi.
Dan akhirnya kemarin pada tanggal 23 ya.
Yakni kolang kaling, tape, cincau, kelapa, alpukat, dan agar-agar.
Gaya Japandi memadukan budaya timur dan barat, yakni Jepang dan Skandinavia.
Jadi anak-anak tidak boleh merasa sudah menang.
Pendidikan dan pelatihan tenaga kerja KAI Komuter, suku cadang kereta api.
Yang diterima perguruan tinggi tanpa tes tertinggi.
Senior jurnalis kita juga ya.
Hanya saja pihak KBRI sudah memberikan himbauan tadi sekitar jam 6 sore via media sosial KBRI gitu, khususnya bagi para WNI untuk tetap dapat waspada dan mengikuti himbauan dari otoritas setempat.
Namun sempat terhenti akibat pandemi COVID-19.
Ini adalah waktu untuk menunjukkan bahwa Indonesia adalah bangsa yang besar.
Dan itu yang DBL itu kalau nggak salah kakaknya 2008 tuh seangkatan sama kakaknya ini ya, si Yesaya ya, si Kezia kalau nggak salah ya, 2008 tuh ya.
Tapi berapa persen, terus berapa banyak mendokraknya, yang jelas ya kita lihat nanti sebenarnya respons masyarakat di sana ya.

Tiap sudut ruangan, aksesoris, hingga pakaian dan bahkan kado atau bingkisan Natal.
Karena dia harus aktif dengan seluruh gedung dan juga moda public transportasi.
Oh iya, sebelum dijual, tambahkan ini ya.
Dan yang terakhir, aroma sampo palsu lebih menyengat dibandingkan dengan sampo asli.
Yang aku lihat dia tuh agak introvert.
Kalau bokap nyokapnya pasti tahu kayaknya.
Marcellus Enalanga dan Penry Buckley.
Tak hanya rapih dan bersih, gaya Japandi yang sederhana dan multifungsi juga tak akan lekang dimakan zaman.
Banyak di antara mereka tidak sesuai kompetensinya.
Yang penuh keakraban dan persaudaraan.
Tapi kita ngelihatnya justru kadang-kadang seorang aktor atau aktris itu bisa menemukan layer yang belum pernah mereka temuin di diri mereka sendiri.
Tapi juga kan nggak maling juga gitu loh.
Kemudian menggunakan masker, cuci tangan pakai sabun.
Rencananya pengen terapi full sampai bener-bener sembuh gitu di Jakarta.
Sekarang ini kalau kita bicara pembangunan launching baru ini.
Lanjut lagi yuk ke danau yang disebut sebagai salah satu dari 10 danau tercantik di dunia.
Terus next stepnya mau diapain tangan lu tuh? Kan belum sembuh total tuh.
Namun akhir-akhir ini tantrum kerap dinyatakan sebagai kondisi emosi nan meledak yang dialami.
Artinya produsen, konsumen juga memperhitungkan juga petani.
Like ever since baby on baby drop, man. Ever since baby on baby. Like, you know.
Nah, double ikat itu sendiri simbol dari dua sisi baik dan sisi buruk.
Joget bumbung sudah ada sejak 1940 di daerah Jembrana dan Buleleng.
Dilihat dari pengalamannya menurut saya ya selama ini pengembang ini.
Apakah memang harus secara gratis penaikan juga?
Tersebut terjadi kegaduhan dan kesalahpahaman yang mengakibatkan terjadi kekerasan dan menimbulkan korban.
Ini serabut gini nih kalau kata orang kesusupan tangan, aduh.
Betul banget. Kayaknya kalau gue lihat dari postingan lu pas lu juara tuh kayaknya seneng banget tuh kayaknya tuh.
Jadi di bagian atas tulisannya
Berikutnya adalah perlu kita update informasi cuaca jalur mudik ini di kanal Info BMKG.
Negara bagian dan teritori bulan lalu.
Coba kita renungi firman dari Ilahi.
Meski begitu, Ruben mengatakan masih diperlukan penelaahan lebih jauh untuk mengetahui detail penyakit yang dia derita.
Kita punya kereta cepat Jakarta-Bandung.
Yang pasti yang bisa melakukan perjalanan melalui mode udara itu adalah yang sudah mendapatkan vaksinasi dua kali lengkap ya.
Narasi keberlanjutan versus perubahan.
Tadi misalnya kayak lada, jahe yang rasanya agak pedas.
Bahkan juga Jerman yang ini juga.
Karena katanya suara Muhammadiyah disurvei juga.
Serahkan diri kepada alam semesta.
Pas di lapangan kayaknya gue udah gak inget apa-apa gitu, udah main-main aja.
Terdapat 30 trayek yang menghubungkan 68 kelurahan.
Deputi Bidang Koordinasi Investasi dan Pertambangan Kemenko Maritim dan Investasi menyebut.
Pak Prabowo di 2024 tanpa intervensi.
M yang juga berasal dari keluarga tidak mampu.
Tapi sebagaimana tadi disampaikan oleh Bu Nadia bahwa saat ini kasus COVID-nya sedang melonjak dan kemungkinan masih akan melonjak sampai bulan Januari ya.
Kereta cepat Jakarta-Bandung ini akan menempuh jarak 142,3 km hanya dalam waktu 36 menit untuk perjalanan langsung.
Tapi hujannya nyicil ya mungkin kecil-kecil saja.
Mulai pukul 6 pagi hingga pukul 4 sore hanya dengan mengeluarkan uang sebesar Rp35.000 saja.
Misalkan dari SMP udah sekolah gratis, udah gak pernah bayar.
Untuk melihat ya apakah memang sudah eligible untuk bisa mendapatkan vaksinasi dosis ketiga ini.
Jadi ini juga harus menjadi antisipasi di satu sisi keterbatasan SDM.
Sistemik itu dikatakan hanya berupa nyeri kepala dan rasa lelah ya.
Nah, itu justru menguatkan posisi kita.
Surplusnya itu banyaknya di urea, Mbak.
Karena ini kalau yang saya tidak salah, croffle itu perpaduan antara croissant dan juga waffle.
Tapi gue ngerasa gue tetap di sini sini aja gitu.
Menurut saya, keyakinan saya,
Saya sudah coba beberapa macam anjing, mungkin puluhan jenis anjing.
Dan ada yang keturunan Indonesia berkewarganegaraan asing.

Selain bisa membeli dan belajar budidaya anggur, wisatawan juga bisa membeli bibit pohon anggur.
Jejak polusi industri dengan cepat membekas di jendela, dinding, dan lantai.
Aduh, mohon maaf, tadi agak putus-putus ya. Ya.
Oh iya, untuk beduk berukuran besar, perajin menggunakan kulit sapi.
Jadi ini yang menjadi problem di situ.
Cuman rasanya agak, oh, saya merasa itu nggak adil juga. Agak janggal.
Ferdi, lu kan di smp kan banyak banget tuh sekolah di Bali yang istilahnya cukup oke juga ya basketnya ya.
Kepada semua orang across the Ya, lintas lintas lintas inilah ya, budaya untuk. lintas budaya dan juga lintas
Jadi aku paling akan tinggal bareng ciciku di Jakarta.
For us because I'm not used to see such a big.
Boleh sedikit diceritain Pak, filosofi dari Masjid At-Thohir ini Pak?
Karbohidrat tinggi ada di terigu yang menjadi bahan utama membuat kerupuk.
Kemudian apakah mereka juga termasuk dalam kategori pelaku prevensial atau situasional.
Kalau dulu harganya itu masih bagus.
Nah, kemudian yang berikutnya yang ketiga adalah lebih karena kendala teknis dan non teknis dalam produksi.
Jadi saya kuliah juga di New York waktu itu, saya ambilnya jurusan dance theater.
Semua harus terbatas, pemilik-pemilik kafe atau restoran pun juga harus sedikit menahan diri gitu.
Karena anak-anak seharusnya adalah justru individu yang harus kita jaga, kita lindungi.
Tapi kalau yang udah biasa, kayak bapaknya itu udah ahlinya.
Setiap hari tempat ini bisa mengolah 20 lembar kulit sapi atau 80 potongan kulit seperti ini.
Sekitar awal Desember itu udah naik.
Serta mampu menjamin perlindungan data pribadi.
Tapi kami dengar ada aspirasi dari teman-temannya Kang Saan nih, dari beberapa partai politik untuk ya udah kembali aja nih ke 19 sampai 25 Oktober.
Jadi intervensi, misalnya intervensi pencegahan, edukasi kepada masyarakat, pemulihan pelaporan.
Dari sisi timing ya. Yang pertama dari sisi timing nih, Mbak.
Ada air purifier sekarang yang ada warna biru, hijau, kuning.
Misalnya saya ganti tomat dengan stroberi dengan menyentuhkan rasa asamnya.
Dr. Coppin mengidentifikasi empat alasan mengapa manusia bisa menyebarkan berita palsu.
Itu akan diputuskan dalam waktu dekat ini.
Jangan ambyar gitu. Ini kan ya.
Memang pemuda di sini kalau dalam tradisi untuk ritual Usaba Sambah tidur di luar.
Warga pun harus menyalakan lampu serta penyejuk udara berupa kipas exhaust selama 24 jam.
Antara sapi lokal dan sapi impor ini kan ada beda-beda lah ininya.
Nah, kalau temperamen atau temperamental ini kan memang sifatnya adalah kepribadian gitu ya.
Pak Ketua PSSI kita nih, Pak Erick Thohir.
Karena memang di sini di kilometer 65 menuju ke arah Jakarta hingga kilometer 4.
Buah sukun yang sudah tua seperti ini dipotong-potong memanjang dibuat stik.
Sehingga apa? Arus masuk barang ya.
Udah gitu banyakan basketnya daripada sekolahnya kalau dulu mah. Semua.
Tapi menurutku kurang worth it lah, udah gini aja nggak apa-apa. Oh.
Banyak banyak guru besar yang kemudian menyampaikan.
Dan kalau itu memang akhirnya menyangkut kepentingan nasionalnya.
Katanya kalau misalnya ACL lu yang kanan nggak bisa berfungsi normal.
Diberikan kebebasan menambah jumlah kementerian.
Pesta Kesenian Bali menjadi media dan sarana memotivasi masyarakat.
Bahwa beliau sangat nasionalis terlihat dari.
Karena saking tingginya debu atau partikel polusi yang masuk, ini terlihat dari warna debu yang berwarna hitam ini.
Warga di permukiman Bidara Cina Jatinegara ini terpaksa bertahan di lantai dua rumah mereka karena ketinggian banjir yang mencapai 1 meter.
Jadi jangan pakai warna-warna yang
Karena keanekaragaman hayati merupakan bagian.
Saya ucapkan selamat pagi dulu kepada bapak-bapak sekalian, terima kasih sudah bergabung bersama kami, Pak.
Warga binaan ini harus diperbarui.
Yang merupakan Bupati Jombang, kasus bergulir pada Februari 2018 menjadi tersangka jual beli jabatan dengan vonis 4,5 tahun di tingkat kasasi.
Untuk menyelamatkan warga yang diduga masih ada yang terjebak.
Terus sama lingkungan sekitarnya ditolak karena 95% warganya di situ bukan muslim.
Jadi hotline itu kalau bisa sampai ke tingkat desa dan free.
Oh, jadi lantai satu semuanya bawahnya ini gudang di bawah lantai.
Karmel Mursalim, Arief Yunan, Jakarta.
Orang Bali itu di dalam proses menyucikan arwah, roh arwah dari orang yang meninggal itu.
Tapi ini by the way Kak, kalau bisnis itu bebek itu baru pas pandemi ini atau gimana Kak? Atau dari dulu udah ada itu?
Pedagang perabot bambu atau bale ini biasanya berkeliling di sejumlah perumahan di Kota Depok, Jawa Barat.
Sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected malam hari ini. Selamat malam Bapak, Ibu, salam sehat selalu.
Kalau untuk yang kopi, karena kita butuh dia sampai kering, ini harus dipotong kecil-kecil sebelum dijemur.
Apalagi nanti kalau diberlakukan berbayar.
Artinya harusnya kalau ekuitas kan.
Tadi itu beasiswa sekolah pertama.
Nah, sate jando ini kan dari susunya sapi.
Timnas sepak bola kita akhirnya bisa meraih medali emas.
Jadi kegiatan yang akan kami lakukan.
Adalah di masa Kapolda Jawa Tengah.
Kemudian di satu sisi pembangunan pastinya sedikit terganggu.
Yang membantu Tatiana untuk memvisualisasikan naskah-naskah tersebut?
Pulang dari Amerika operasi.
Apa evaluasinya PSSI atas hasil pertandingan ini?
Contoh yang saya paling gampang itu adalah menjual produk tidak sesuai dengan yang sebenarnya.
Itu kita pernah dulu menjadi salah satu produsen kedelai yang baik ya untuk kita.
Nah, itu yang kemudian sekarang eranya di mana orang bisa ngomong.
Buat Anda yang baru mulai mengamati ataupun mengikuti ajang balap yang satu ini.
Kami tidak melakukan perubahan-perubahan, tapi kami melakukan penyesuaian terhadap regulasi yang berlaku.
Mengingat jalan Pak Sandi ini kan masih panjang.
Setelah masuk dan tap in menggunakan kartu uang elektronik,
Yang pertama kita cicip dulu pindang gabus pucung di rumah makan kawasan Tapos, Depok, Jawa Barat ini.
Dari ankle dan lutut yang dipengaruhi oleh faktor high heel.
Karena PAN merupakan anak kandung dari Muhammadiyah.
Tapi kalau semakin lama kita berjalan, apakah bisa menimbulkan cedera, dok?
Punya anak pun nanti pasti ada lagi juga persoalannya gitu kan.
Kita semua dapat berperan dalam mencapai pengurangan emisi.
Selain usia dan genetik, masih ada faktor lain yang menjadi penyebab rambut memutih.
Pelaku jasa keuangan termasuk pinjol.
Rashid, terima kasih untuk perbincangan hari ini.
Kan siapa aja bisa berbicara gitu.
Peter Dutton telah meminta masukan dari jajarannya sebelum memberikan.
Tapi ternyata terserap untuk pemenuhan.
Itu dia ditarik sebagai.
Dia pindah ya hilang kadang sama kaleng-kalengnya.
Itu pasti ada revisi, ada beberapa draft. Total kemarin berapa draft ya? 12.
Muncul di masyarakat adalah soal.
Keputusan ini diambil setelah pemerintah menerima hasil audit dari BPKP.
Itu yang mungkin apabila tesnya itu sedikit.
Sel-sel juga memalas, senescent cell namanya, itu bisa kita stimulasi juga untuk tidak malas.
Kita akan masuk pada ekonomi empat besar dunia. Negara maju.
Masih main buat kayak misalkan kan kalau di Jakarta kan Jakarta Barat.
Jadi sebenarnya olahraganya itu sendiri bukan menyebabkan cederanya.
Puji Tuhannya sudah kemarin Desember udah lulus.
Dan kalau pohon sukun yang besar bisa mencapai 50 buah.
Bersama dengan dosen hubungan internasional dan pengamat Timur Tengah,
Menolak membayar restitusi yang diajukan oleh Lembaga Perlindungan Saksi dan Korban.
Selain itu, seluruh pilihan topping sushi dibuat matang mulai dari ayam, daging, hingga tuna.
Pas sama Sita dulu.
Jadi saya kira ya konstelasinya mungkin ya sekarang ini yang kita lihat.
Sehari ini korban dari Tegar ini kayaknya.
Apakah mereka mengajarkan nilai-nilai tidak menerima orang dari ajaran yang berbeda nggak?
Yang pertama, pesan penting bahwa apa yang dilakukan oleh Israel sebelumnya terhadap konsulat Iran di Damaskus.
Oke, sama-sama Abo. Udah selesai nih kita.
DKPP menyatakan KPU menjalankannya sesuai dengan putusan Mahkamah Konstitusi.
Yang tadinya mencapai 100 kilo, sekarang bayangin aja 10 kilo aja berat.
Dia beli aset manajemen berpenghasilan tetap.
Sampai kelas 5 itu antara segitu?
To treat them respectfully.
Air pada rendaman akan menyusut dan kering.
Kawasan Surya Kencana Bogor, Jawa Barat menjadi surga bagi pencinta kuliner.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Saya dulu kan suka itu seminar tuh sampai jam 2 dini hari gitu.
Nah, saat ini kita sudah tiba di stasiun KCIC Tegalluar, Bandung, Jawa Barat.
Jauh lebih kecil, mungkin nggak sampai 10%-nya.
Apakah jalan damai itu landasannya adalah perlindungan hak konstitusi?
Jadi bahkan semua atlet dari kecil sampai.
Untuk berinteraksi dengan burung, pengunjung hanya perlu membayar Rp35.000 di hari biasa.
Dalam budaya Jepang ada, yin and yang misalnya, itu juga di sana ya.
Oh, nggak bisa, karena sistem hukum kita kalau anak yang melakukan di bawah 14 tahun, maka anak hanya bisa dikembalikan ke orang tua.
Dan salah satu komponen polusi udara.
Tapi tidak berjalan secara sistematis gitu loh.
Selama 32 tahun kita itu nggak usah ngomong 32 tahun.
Sustainable development itu menjadi penting.
Yang memberikan vibrasi pada kehidupan manusia.
Tanggal 6 November juga akan datang lagi kalau nggak salah.
Saya dapat mengerti itu ibaratnya begitu.
Sebuah kue dalam melon utuh dijual Rp350.000.
Itu kita setidaknya ketika nanti bencana selesai.
Jadi walaupun singkat, tapi ibu negara memberi kita yang welcoming itu, kita dikasih kado satu-satu.
Menit berlalu tetapi belum ada satupun warga yang membeli.
Dan untuk mencapai realisasi penerimaan di tahun 2022 ini.
Karena temannya public transportasi itu adalah jalan kaki. Pejalan kaki.
Di satu sisi juga anggaran tidak bisa banyak perubahan ini, Bang. Bagaimana?
Singkat Bapak, jawabannya 40 detikan lah begitu.
Bahkan Kak Fajar juga pernah cerita kan di podcastnya Om Deddy, kalau nggak, sebenarnya dari awal juga nggak ngarep-ngarep banget masuk final kan.
Sudah panen nanti itu semua stok yang ada di Bulog itu kami sudah nggak memerlukan lagi.
Jadi di sekitar kita.
Kalau misalnya ada acara keluarga, Kapan nikah?
Baik, lalu Karmel, seperti apa mekanisme ataupun pengajuan STRP untuk keluar masuk Jakarta pada saat PPKM darurat ini?
Berada dalam bahaya yang nyata.
Ini paling sering kasus yang ditangani itu cedera terhadap apa saja?
Sudah kita deteksi, tapi seperti pesan yang disampaikan, kita tidak perlu panik, tapi kita waspada.
Ya, tadi ya harus mau tidak mau harus ada bantuan lah.
Memuji empat pemain timnas U23 Indonesia di Piala Asia U23 2024 lalu, yaitu Marselino, Hubner, Ivar, dan Nathan.
Mengeduket tidak saja anak didik.
Dan terkadang perubahan peran gender ini bisa berarti.
Sen? Di SMA? Lu masuk udah compete tuh?
Adalah upaya untuk melacak dan mengendalikan seseorang. Teori tersebut menyatakan.
Pembuat kerupuk kulit tersebar merata di tanah air, salah satunya di Duren 3, Jakarta Selatan.
Kapan gue sejahteranya nih misalnya gitu.
Saya kira persoalan logistik jangan pernah diragukan.
jaman dulu anak anak muda cita citanya menjadi pegawai negeri atau menjadi pegawai swasta
Kami harus menyurati presiden atau pihak Kementerian Luar Negeri.
Artinya misalnya warteg yang waralaba itu memberikan ya tenggang rasa kepada warteg-warteg konvensional.
Bichon merupakan anjing asal Spanyol yang begitu menggemaskan.
Kita sudah tahu apa yang harus kita lakukan.
Apakah ada korelasinya nih, Bu? PKB dan Mas Imin ndak nyambung.
Sampai daging terasa empuk dan bumbunya meresap sempurna.
Subsidinya lah istilahnya bagi atau.
Di resto tuh mahal, di atas 100 sudah pasti gitu.
Mungkin Indonesia, Malaysia, Thailand.
Karena di Tanjung Jabung Barat cukup banyak masyarakat kita.
Ngomong kalau dia nomor satu harus lembaga resmi, bukan dirinya sendiri gitu.
Pasti kan banyak yang intimidasi juga ke dia.
Jadi dia tuh harus direndam dulu dalam minyak yang sudah mendidih.
Yang ngasih cepet kayaknya emang masih belum deh. Kayaknya atau udah ya, belum tahu sih gue juga.
Sementara sekarang sudah pertengahan bulan.
Begitu PAN sudah jabatan tangan, kita akan commit di situ.
Wawan Setiawan adalah salah satu calon masinis kereta cepat Jakarta-Bandung.
Sebanyak 8,3 juta warga DKI wajib mengganti KTP dari yang bertuliskan DKI menjadi DKJ.
Dan membawa tameng berbahan rotan sebagai perisai.
Apalagi kemarin itu sempat terjadi sedikit dinamika di kubu Pak Anies.
Memang kemanusiaan, jadi kan.
Kenapa lu pengen gondrongin gitu? Karena jarang kan maksudnya.
Akan kita bahas lebih jauh bersama Menteri Komunikasi dan Informatika Budi Arie Setiadi yang sudah terhubung bersama kita.
Karena apa? Ya bener, apa kayak stigmanya orang Jawa,
Tak hanya Y dan M yang memilih merawat bayi.
Apakah itu disampaikan alasannya?
Nah, karena itu tadi ditimbang hampir 9 kilo, ya, akhirnya saya juga tertarik.
Bagaimana mengambil data dan mengukurnya sehingga ya lumayan ya cukup akurat.
Tingkat partisipasi olahraga masyarakat.
Oke, jadi film Perempuan Bergaun Merah akan tayang?
Dengan menggunakan gantar atau bambu panjang yang bagian ujungnya sudah dipasang pisau.
Jadi kita tadi Pak Presiden udah arahkannya harga wajar di petani.
Itu tidak ada celah yang bolong dalam hal pembentukan kekebalan kelompok tadi.
Mungkin beberapa orang udah jadi manajer mungkin.
Perempuan asal Indonesia yang bisa menembus industri K-pop sebagai seorang idol.
Jangan perbedaan ini dianggap negatif terus gitu. dianggap negatif ya,
Waktu kepada Hamas untuk berkumpul.
Kemudian ada penglukatan di
Ya, saya rasa untuk sepak bola sendiri tadi PR-nya banyak.
Kita mulai ngumpul lagi tuh Juni atau Juli ya?
Sabung ayam di desa ini tak seperti permainan adu ayam pada umumnya.
Terus keberhasilan anak-anak bisa cetak gol.
Bisa digunakan kembali mungkin diperkirakan sampai hari Jumat ini.
Berdiri sejak 1975, anak-anak Pak Jumat berhasil meneruskan cungkring andalan ayahnya.
Cuman waktunya agak lebih lama, biasa sekitar 3 sampai.
Kalau GDP growth kita ini bisa di atas 5 terus.
Bagi warga Tenganan penyebutan kerbau itu adalah jero gede.
Desa ini terdiri dari 5 parit atau RT.
Ya, syukur naik gitu.
Pak ya. Harus mencari pemasok yang lebih murah, harus cari alternatif menu makanan, kemudian juga mencari apa bumbu yang pengganti cabai gitu ya, Pak.
Vaksinnya sudah kita siapkan dan sudah kita deploy ke Solo.
Pemain Qatar dianggap melakukan pelanggaran kepada Rizky Ridho.
Terus kemudian kita yang menginput ke pusat, maka kita bisa cepat sekali.
Vihara ini termasuk kelenteng Tridharma.
Dan itu memang perlu ada semacam program dan kegiatan khusus yang bisa dilakukan oleh kementerian maupun kepala lapas.
Proses itu ditindaklanjuti dengan melakukan revisi peraturan KPU.
Dalam tradisi Perang Pandan, sabung ayam menjadi salah satu ritual yang tak boleh dilewatkan.
Kenapa? Kita tidak melihat daripada yang lain.
Jadi minimal 5 pegawai yang harus mengajukan STRP melalui perusahaan masing-masing bersamaan.
Tapi akhirnya lolos dan aku masuk ke company ini dan aku training selama kurang lebih 2 tahun.
Eskalasi yang setelah kejadian serangan Iran ini.
Dukung Ibu nanti di Pilkada Jatim seberikutnya. Jatim, gitu-gitu.
Awalnya, joget bumbung merupakan tari pergaulan di masyarakat.
Kementerian Pemberdayaan Perempuan dan Perlindungan Anak.
Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Jadi musical dan lain-lainnya.
Nah, apakah justru sikap Amerika Serikat ini menutup atau mengecilkan pintu terjadinya eskalasi?
Benar, benar. Kayak biasa kita ngobrolin inilah ya. Awal-awal karir lah ya, awal-awal karir basket lah ya. Gue pikir
Jadi aku angkat tangan. Oke, aku lebih ngomongin. Ya.
Tidak hanya terdampak banjir sebenarnya, selain banjir karena ada curah hujan yang tinggi.
Karena kan bagaimana pengecekannya?
Oleh karena itu, orang yang mendapatkan Sinovac dua kali itu akan bisa mendapatkan vaksin ketiga.
Baik, kita berharap semoga kondisinya semakin membaik di sana.
Kemudian proses untuk bikin jadi gelnya itu gimana?
Nah, kompetensi-kompetensinya nggak punya gitu loh.
Misalnya pengelola area publik yang ternyata tidak menjalankan prokes.
Jadi ini dipasang di seluruh network Nafas itu mempunyai alat-alat seperti ini.
Dan menyantap beragam sajian seafood di pinggir pantai.
Dan gue udah baca juga di Instagram lo, di video bola.com gitu ya kalau nggak salah.
Yang ketiga yang juga harus dipastikan ya ketika ini berbayar.
Tentu ini menunjukkan bahwa timnas kita memang semakin baik.
Pokoknya itu semua prokes kita umumkan di pengeras suara untuk agar dilaksanakan secara baik oleh pengunjung.
Terus kemudian misalnya ada Oki.
Nah, ini yang harus diantisipasi. Mau nggak mau kita terpaksa mampu gitu ya.
Kira-kira tapi udah sedikit kebayang ya nanti mau bagaimana ya.
Setelah kejadian gol ketiga itu.
Namun dengan hasil pemeriksaan yang cepat.
Aktivitas ini pun sempat ditentang orang tua.
Udah ada yang ganti buka baju loh.
Naya, ini kan hari terakhir ya untuk lapor SPT.
Mengaku tak tega jika harus menelantarkan sang bayi.
Maksudnya pemain yang asli DKI Jakarta gitu kan ya.
Awalnya itu yang luka berat 12 dan yang luka ringan 20.
Enak dia Chan tinggal di Bali Chan. Kita aja nih.

Jadi beragama yang moderat itu bukan berarti terus nggak beribadah gitu.
Dan akan ada beberapa perubahan yang terjadi.
Line simply by answering her concern.
Mungkin masih ingat masyarakat Indonesia ketika.
Melalui pengalaman mereka di film horor.
Intervensi Belanda terhadap Keraton Kanoman pada abad ke-17.
Bagi yang melanggar akan dikenakan denda sebesar 10.000 dolar atau lebih dari 148 juta per hari.
Memang bisa dibedakan harganya.
Ventilasi udara yang banyak serta atap kontainer yang dilapisi material tahan cuaca menjadi solusi masalah termal rumah kontainer.
Khususnya perempuan-perempuan yang memilih untuk child free.
Dan keberadaan dua emergency brake juga menjadi salah satu teknologi yang disematkan pada kereta cepat Jakarta-Bandung.
Tapi pada akhirnya cuma bertahan 1,5 tahun.
Dalam ajaran Hindu, ada waktu tertentu yang merupakan waktu terbaik untuk melukat.
Kalau kita lihat polusi udara, ada dua hal juga yang harus dipikirkan.
Ini jadi berkaitan dengan lingkungan ya.
Saat ini total ada 72 calon masinis KA Cepat yang tengah melakukan pelatihan.
Dari Spanyol ya? Uniknya lagi, ini anjing perlu grooming.
Saya kira Sandi sampai pada posisi saat ini tentu karena apresiasi dan ruang yang diberikan yang cukup luar biasa dari Gerindra.
5 tahun kepemimpinannya dan
Ya namanya bocah banyakan main aja dulu.
Setiap toples kue kering dijual dengan harga yang bervariatif.
Jadi tidak bisa digunakan. Apakah adonannya akan dibuang?
And ya, jadi ada yang bilang begitu dan Michael Mansell juga bilang.
Tapi juga ada yang lebih dari Rp10.000.
Jadi kadang-kadang ada juga angka di bulan Juli 2021 PPKM darurat dijalankan dan selama 3 minggu ke depan polusi udara malah naik.
Emang gak ada offer dari kuliahan lain atau emang lu pengen ke UPH?
Kita selama ini selalu bangga FAO.
Itu ada di dalam salah satu dimensi SDI yang kita.
Tapi momentum pemulihan mereka melambat gitu ya.
Ya, di dalam negeri ini tentu karena ini kita menghadapi akhir tahun.
Dan juga ada Direktur Eksekutif Parameter Politik Adi Prayitno. Selamat sore.
Karena budaya masjid yang ada beduknya memang ya hanya ada di Nusantara.
Gibran Rakabuming Raka yang ditemui di Jakarta Senin siang mengatakan.
Kalau longsor itu sudah pasti terjadi.
Sejumlah karakteristik rumah Japandi termasuk pemilihan material bangunan dan furnitur.
Ada, nggak ada. Nggak ada yang gimana banget. Oh.
Seperti apa, itu yang dipotret.
Saya ingin tahu seberapa cepat saya bisa menghilangkan bulu.
Sebenarnya itu tadi dampak dari pelanggaran kasus market conduct ini ke konsumen gitu ya.
Jadi pasti itu boleh sampai 500 lebih tamu yang masuk setiap hari.
Berarti masalahnya atau cara ngawasinya nggak benar.
We anticipate that it will take weeks.
Karena berat atau tidaknya orang seluruh dunia merasakan hal yang sama.
September memang ada, kita dipanggil RDP.
Myself and Rio, I'm here to win, so I'm gonna give everything to beat these guys. Sebelum tampil di level Championship Tour, Rio yang meraih
Itu PPS semuanya.
Ada 11 anak dengan rentang usia 14-17 tahun dari Kabupaten Garut.
Tapi pace-nya, kalau tadi posturnya, sekarang pace-nya.
Iya, sekarang udah normal ternyata, udah fine fine aja.
Sebenarnya ini masalahnya sama terus gitu ya.
Kemudian importasi kita itu macam-macam.
Yang memakan waktu selama 5 bulan.
Setelah 12 tahun Indonesia tidak mampu mencapai perolehan atau penerimaan pajak.
Dan juga Nathan Echoen itu dia bermain di divisi 1 Belanda.
Kita pilih-pilih yang jangan bekas bahan kimia.
ketika covid sembilan belas kita melihat banyak masalah dengan penyelesaian
Hal ini untuk mencegah kulit menjadi matang dan mengeras.
Dinas Kesehatan DKI Jakarta mencatat.
Sayangnya, berita ini jadi informasi terakhir hari ini.
Soalnya kemarin gue ngechat si Michelle.
Serta skenario-skenario kalau kemudian perlu penambahan tempat-tempat isolasi dan juga tempat-tempat perawatan ICU.
Butuh tips dan trik yang sempurna.
Siapa tuh? Buat tembakan shot.
Terkadang itu yang kita khawatirin ya seperti itu.
Ada lebih dari 50 penenun geringsing di desa ini.
Dia punya kemampuan mengikat.

Setelah bambu dipotong, kita lanjut ke bagian yang bagi saya sangat sulit.

Dede pun mendorong anak-anak muda dari kampung halamannya untuk berani turun ke laut.
Acara perpisahan siswa SMK Lingga Kencana berujung duka setelah bus pariwisata oleng dalam perjalanan di Ciater, Subang, Jawa Barat.
Menyisipkan sedikit catatan positif.
Pada saat waktunya dipupuk.
Joko sama Widodo ini adalah super kontestan.
Termasuk itu tinggi sekali.
Saya ingin mendukung Go Green ya.
Dan mereka kami janjian hari ini saya meninggalkan Indonesia menuju ke Heathrow ke London.
Dari apa yang kita.
Satu pertanyaan awam lagi nih, Pak.
Jadi semua narasumber kita dikasih ini. Gak perlu mikir.
Tahun selesai kalau urusan anggaran.
Istilahnya kejadian pasca imunisasi begitu.
Sama persis aku pernah ada di posisi itu.
Ini dari tadi ada yang baunya wangi nih memanggil saya.
Kondisi properti di Jakarta.
Nah, ini kan Kota Bogor dijuluki sebagai kota seribu angkot.
Sebenarnya kan nggak ada yang salah kalau di Gerindra gitu kan.
Di Bali, Pak? Kalau kami di keluarga itu memang tradisinya berkumpul di rumah dulu. Kalau
Sebab mereka harus mengedukasi dan memimpin proses evakuasi penumpang saat kondisi darurat.
Bisa lu bawa bawa rambut mulu lu ya.
Gitu kenapa ngefans sama IU gitu loh.
Itu seberapa besar prevalensinya di situ kalau lihat dari angkanya?
Hanya diperuntukkan untuk kondisi emergency saja ya?
Dan para pemain timnas kita juga diapresiasi oleh banyak pihak.
Bir kocok. Kenapa nih dinamain bir kocok, Kang?
Karena nanti akan diambil keputusan resminya ya, Kang Saan, setelah break rapat antara Komisi 2.
Instansi dilarang merekrut pegawai honorer baru untuk mengisi jabatan pegawai negeri sipil.
Tinggal dicetak ulang lagi, tumpah.
Karena waktu itu ditarik kan beasiswa.
Di Malaysia, di Singapura juga lebih bagus, termasuk juga di Brunei jauh lebih bagus.
Dan kadang-kadang dilaporkan sebanyak 400 kasus COVID konfirmasi positif.
Banyak bukaan dari dinding kontainer luarnya.
Karena ada latar belakang latar pribadi yang sifatnya sangat spesifik bagi setiap orang.
Jangan sampai nanti kalau ada kerusakan kita kesulitan mendapatkan suku cadang.
Untuk dapat mencicipi satu croffle ini, Anda cukup merogoh kocek Rp20.000 hingga Rp35.000.
Dengan hak hak konsumen.
Masyarakat kita sudah terlindungi dengan mendapatkan dosis secara lengkap. Nah,
Dia harus menjadi orang yang memang justru bermanfaat.
Nah, kami melakukan prediksi sebetulnya ya kalau tidak ada intervensi di arus masuk ya.
Polusi itu tersebut ya. Ini yang.
Sehingga kita tidak bisa bergantung pada negara negara lain.
Ada dua BUMN, Bulog untuk padi, jagung, kedelai, sisanya yang komoditas strategis ada di RNI.
Pak Ganjar, selain kemudian pelayan publik tadi ASN, kemudian aparatur negara dan juga para pekerja media.
4 tahun yang lalu, warung kemudian pindah ke toko.
Selanjutnya saya merapat ke kawasan Hiu Paus di perairan Talisayan.
Kita coba cari yang unik, apakah kita masukin dalam buah ya, kenapa enggak gitu.
Atau izin dari pemerintah dan semua instansi terkait.
Kekerasan seksual terjadi di ranah domestik, di berbagai lembaga pendidikan berbasis keagamaan maupun umum.
Bagi masyarakat di kota Surabaya pada khususnya.
Belum, cuman Zoom, sekolah, terus kadang sewa lapangan sendiri buat latihan.
Kami ini kan bagian dari yang menginisiasi Car Free Day dulu.
Di cnnindonesia.com dan di YouTube CNN Indonesia Insight with Desi Anwar.
Dan guru-guru yang sudah mengajar juga tidak pernah di screening lagi.
Berdiri di atas lahan seluas 25 hektar,
Dan masyarakat yang ingin mendapatkan set top box gratis.
Itu sedang bekerja sama pula dengan kepolisian dari Kabupaten Subang.
Wah, benar tidak ya salah satu faktor penyebab rambut putih adalah banyak pikiran ataupun stres?
Bahwa Omikron sebetulnya sudah ada di beberapa daerah yang lain.
Karena prajurit mengasah kemampuan kami sebagai prajurit.
Dari yang sebelumnya di tahun 2021 setelah 12 tahun tidak mampu mencapai target,
Lalu saya dikasih buku.
Kalau kemudian mereka membalik situasinya.
Pindah ke Setapak, dapet MVP tuh aduh.
kalau untuk ketinggian kira kira sebenarnya saya tidak mengalami secara langsung ya karena di sini tidak terdapat kondisi yang berbeda
Per hari ini harus sudah mulai melakukan pelaporan secara mandiri.
Ketika pada saat itu, itunya kapan gitu ya.
Dan memastikan bahwa konstitusi tetap menjadi panduan utama.
Tanggung jawab kita buat perform gimana sebagai pemain pengganti.
Memang kalau croffle-nya sendiri di sini rasanya beda ya kayak waffle biasanya. Jadi
Dengan evaluasi setiap semesternya.
Tapi kalau kita kumpulnya sama komunitas yang benar.
Yang jelas sampai siang ini kita masih menunggu proses evakuasi dan juga proses pencarian.
Tapi proses pengolahannya serta bumbu sama dengan proses pembuatan stik sukun.
Ia bisa menjual lebih dari 100 porsi lumpia basah seharga Rp16.000 per porsi.
Terus pas lu lihat bapak lu ngasih tanda kayak gini.
Tadi Pak Isi memberikan pemaparan 4 variabel menjadi background dari kenaikan harga minyak kita.
Gitu ya, dia punya siklus yang kemudian ada PMS.
So we put a safety factor of 10, and we set the level of 4, and that becomes the limit.
Nah, dengan hasil data tes itu baru kita tahu, oke, strategi untuk menangani penyakit ini adalah A, B, C, D.
Buah ini menjadi bahan utama untuk diolah menjadi sup atau tom yum stroberi.
Jadi resep-resepnya ya resep sendiri.
Lonjakan suara Partai Solidaritas Indonesia PSI yang diketuai putra bungsu Presiden Jokowi Kaesang Pangarep.
Harus ini, harus apa namanya, kuat gitu.
dan ketika agensi frekuensi nasional menghargai bahwa pembuat itu telah meninggal dari limit
Scarf batik. Singkat tapi penuh makna.
Jadi apakah dari apa yang diungkapkan oleh Dr. Henry Baekuni itu.
Yang kedua, tentunya kita.
Tim ya, tim itu harus aman dan nyaman.
Para santri akan berkumpul di rumah para kiai.
Mungkin ada pesan atau tausiah.
Beres-beres rumah jangan lupa bawa ember.
Masyarakat desa itu apa namanya di Tangsel itu juga pasti yang lain-lain juga.
Terkait beratnya hukuman bagi terdakwa.
Dan akhirnya diundur lagi sih mau nggak mau ya kan. Daripada kita nyoba buat buka, tapi kayak orang-orang kan lagi susah ya kan.
Nah ini lu mulai ikut klub basket tuh berarti kapan tuh, Ging? Abis lu diajakin temen lu itu, kan setahu gue lu emang pas lagi ke Jurnas tuh diajakin ke sahabat kan?
Karena kita tidak mau masyarakat Indonesia.
Untuk saat ini memang tidak ada pilihan, Mbak.
Dan akhirnya menjadi karakter bangsa.
Kawhi kan tahun selanjutnya kan ini apa mainnya bagus banget Spurs gue waktu itu kan.
Ketemu utamanya kepada Sang Pencipta.
Seluruh bangunan rumah di desa ini memiliki 4 bangunan inti.
Mereka akan mempertanyakan sesuatu yang menurut mereka exciting.
Dan saat ini kan masih dalam tahapan perencanaan.
Ini berbagai macam hal yang kemudian kita perlu lihat.
Kita sudah bertahun-tahun memikirkan itu.
Ya, well, sebenarnya karena pandemi ini aku dipulangkan.
Desa Adat Tenganan Pegringsingan dikenal sebagai destinasi budaya, terutama kebudayaan Bali masa Pramajapahit.
Juara IBL udah, ABL udah.
Kenapa kita tidak memulai GMO gitu ya.

Ada bahagianya sendiri ya.
Tapi bahwa konduktor ini kan.
Perendaman juga sedikit menghilangkan bau khas jengkol.
Dan akan meningkat lagi di tahun depan.
Nah, kalau ngelihat film ini juga mungkin banyak yang komentar di lini masa, kayaknya ini relate sama Sebelum Iblis Menjemput.
Selamat, nomor Anda tidak bocor.
Di tempat-tempat wisata dengan mudah mendapatkan anak-anak untuk tujuan prostitusi. Tidak.
Pokoknya kayaknya MP udah bubar deh semenjak Michelle masuk PH.
Nah, kalau frozen condition itu datangnya udah dalam boxes.
Udah kesampean dari SEA Games tahun lalu tuh ya kayaknya tuh.
Kalau Bapak katakan tadi dengan banyaknya permintaan.
Kalau hari ini jumlah vaksinnya masih sedikit, ya kan.
Itu untuk level kabupaten, itu rata-rata rapor untuk level kabupaten di Indonesia.
Mulai dari pendidikan dasar agama Islam, ketauhidan, sampai
Walaupun target tersebut menurun dibanding tahun lalu.
Nah, mengenai harga sendiri tentunya sama seperti vaksinasi atau imunisasi pilihan ya.
Lu kan udah cukup lama juga di basket.
Kami mempunyai hubungan dengan salah satu pedagang bahwa.
Tidak hanya yang listrik murni, tapi yang lain juga termasuk hybrid.
Terhadap sambaran petir, terutama di sisi peralatan tegangan tinggi.
Padahal instruksinya sudah jelas.
Masukkan 70 kg terigu yang sudah diencerkan menggunakan air.
Ya, sebenarnya buat saya eh, karena sudah dapat informasi dari harganya,
Di warung kecil di selatan Surabaya ini kita bisa merasakan kelezatan kuliner khas Dobo.
Sejak awal Desember 2020.
Percekcokan itu bisa jadi jalan masuk.
Dengan negara-negara tetangga lain tuh juga.
Dan itu yang penting bagi masyarakat.
Dua tim pemenangan itu yang apa ya?
Ofisial yang gebukin bapak ini nyamperin, Pak. Ah iya.
Ini salah satu topik favorit saya.
Iya, soalnya kita udah nanya juga kemarin ke Kak Difta waktu April ya.
Saya sampaikan aja. Kita semua kaget loh.
Sumbernya, country originnya ada dari Australia, New Zealand.
Sehingga akhirnya karirnya juga menurun.
Bisa dihitung jari, apalagi yang sukses. Nah.
Revisi Undang-Undang Kementerian Negara terbentuk.
Ujungnya harga beras jadi naik.
Dan banyak negara ASEAN yang lain.
Anggaran terbesar dan itu sangat masuk akal.
Now, the present, and all of us, we.
Dalam catatan CNN Indonesia, selain menyasar wilayah sipil,
Jadi sekarang ini kebanyakan opportunistic buyer yang ada.
Dan harus meninggalkan rumah sakit ini.
Momen ini dimanfaatkan sebagai ajang berkumpul bersama keluarga, anak cucu, kerabat, dan handai tolan untuk mempererat tali persaudaraan.
Jadi ya disyukuri aja apa yang masih Tuhan izinkan aku punya gitu sekarang ini.
Iya, dan padahal berjalan kaki bukan saja sehat untuk diri sendiri.
Saya mau merawat dia dengan penuh kasih sayang, Pak.
Nah, siap-siap nih bagi Anda yang selama ini penggemar warteg karena cita rasa enak dan ramah di kantong untuk menganggarkan dana lebih.
Sekali hadir langsung banyak ya.
Ini betul diperuntukkan untuk keadaan darurat gitu.
Dan untuk membahas terkait dengan keputusan pemerintah yang kembali mengizinkan untuk pelaksanaan kegiatan dengan jumlah partisipan besar termasuk dengan konser musik ini.
Kualifikasi untuk Olimpik tahun 2024.
Berdasarkan hasil riset ya, yang pelaku preferensial ini nggak sampai 10%.
Apa pun yang terjadi nanti, apakah yes or no, itu tentu akan memberikan sesuatu lagi pijakan baru.
Karena kita pikir bahwa ini kan bukan aset negara ya.
Di mana tadi kita berangkat sekitar pukul 9.19 dan tiba sekitar pukul 9.15.
Tapi ada call dari wasit VAR yang asal Thailand juga.
Kan sekarang ada sistemnya ya.
Nge-rap gitu? Karena anak muda keren gitu nge-rap. Tapi jangan pernah sesekali kita bawain rap.
Dr. Endi mendorong anggota masyarakat untuk belajar tentang sudut pandang dan pengalaman masing-masing.
Karena tentu saja rumah mereka terendam oleh abu vulkanik yang ketinggiannya.
Juga sekaligus menjadi lokasi pusat dakwah.
Kristiani atau Katolik gitu ya di Papua misalnya.
Itu bagaimana bisa sampai ke lanjutannya, bagaimana bisa sampai treaty kalau ini sudah ditolak?
Saya itu mulai merasa bahwa Pak Jokowi tidak layak terlalu diharapkan.
Di waktu itu ribuan responden di berbagai kota ditanya.
Jadi buat pelaku usaha jasa keuangan juga jangan kaget.
Khususnya bagi warga yang tidak memiliki fasilitas MCK sendiri di rumahnya.
Tapi aku dibantuin sama mama sih.
Nah, ini yang harus dievaluasi bukan hanya di level Pak Dirjen ya.
Bisa kita ganti-ganti kalau kita udah kurang suka dengan warna ini.
Salah satu calon masinis lainnya, Iqbal Fikri menyebut, tak hanya modal teknis yang harus dikuasai.
kalau ada atlet tuh saya pengen banget bisa dapat medali emas
Hopefully less than a couple of months to get the fund up.
Di sini kita harus siapkan mulai bibitnya, pupuknya, ya, cara tanamnya, kemudian dipanennya kapan.
Masih bisa dijual dan diolah lagi menjadi aneka makanan.
Paling bontot nih Pak dia di sini Pak. Iya.
Dita akan segera pulang ke tanah air.
Meski di perjanjian kadang suka ada bintangnya.
Ramainya masyarakat yang berkebun durian disambut baik Dinas Tanaman Pangan dan Hortikultura Provinsi Sumatera Utara.
Tetapi untuk mengingat almarhum bapak saya Haji Muhammad Thohir.

Dari mana kita bisa memberikan anggaran?
Jadi ini yang memang harus diperhatikan.
Aku kan capek, tiap hari kerjaannya begini.
Pak Teddy mau menanggapi ini?
Ditjenpas sampai ke level lapas rutan. Maaf ya, Ci, nggak kedengeran.
Untuk daerah-daerah lain yang belum mencapai 70% dan 60% pada lansia dosis satunya ini,
Daripada kejadian yang terjadi pada tahun 2020 lalu.
Tradisi ini menjadi simbol kekeluargaan.
Terus pusat-pusat perbelanjaan yang memang membuka yang namanya tembok depannya itu.
Dan terbagi dalam beberapa kelas pelayanan.
Bukan dari keturunan Jawa, keturunan yang lain.
Sampai pada santri yang kemudian punya kemampuan tertentu.
Angkot sering kali dinilai sebagai biang kerok kemacetan.
Kenapa kakaknya begitu mendorong, Bu?
Sufini Tanjung, Windri Hawadis, Jakarta.
Di apa, daftarkan ke FISIP ilmu Berarti kakaknya
Kayak Partai Artis Nasional gitu.
Karena ini untuk mencegah terjadinya kematian yang bisa masif terjadi pada warga Palestina.
Mereka melihat ada penurunan penumpang sebanyak 50%.
Ya, untuk yang sifatnya massal.
Biar kakak aja yang membanjiri dengan pertanyaannya.
Tapi dalam kontestasi pilpres seorang calon menang solid di 36 provinsi.
Kira-kira hasil dari rapor ini bagaimana?
Yang ngebedain apa sih? Itu kayak gitu cabang doang?
Would I repeat this or would I say this to
Statement yang diberikan kemarin, tepatnya di Rabu 15 Mei.
Dan 1,5 sampai 2 tahun ini.
Benar bahwa dengan kemampuan atau keterampilan politik tertentu kadang-kadang itu bisa diatasi, tapi tidak semua urusan, tidak semua hal.
Dia infonya, dia punya lebih dari 120 warung yang langganan dia.
Nah, kalau lutut misalnya kan paling banyak kan operasinya.
Eh, Ging, Ging, tapi lu setahun itu kok lama banget ya?
Ada 6 keluarga besar.
Sehingga kita harus sampaikan juga mengedukasi semua lini.
Nah, yang menambah polusi udara, menambah polusi udara di dalam ruangan. Dan juga merokok kan
Jadi yang preferensial ini kecil jumlahnya, tetapi korbannya banyak.
We need to make that our business over the next 5 weeks.
Jadi ini apalagi kita yang.
Menurut Yunita Hapsari Chandra Putri,
Bu Nadia, setelah ditemukan kasus pertama, tracingnya sampai hari ini sudah seberapa banyak?
Pak. Jadi yang ke UAE itu memang pendekatan budaya itu sangat sebetulnya waktu saya membaca tulisan tulisan Bapak ini terlihat sekali.
Di mana semua memang membutuhkan anggaran.
Saya dapat ombak di Hawaii di Pipeline namanya Wave of the Winter.
Umum PBB juga mengeluarkan resolusi.
Dan kita bisa lihat juga di kasus 3 yang kita dapatkan ini.
Harga keekonomian di pasar.
Ini bapaknya kuat banget ya.
Kita tatap pertandingan Australia dan Jordan.
Pengunjung bisa menikmati bir kocok segar dan berkhasiat.
Wakil Sekjen Partai Solidaritas Indonesia PSI, Dedek Prayudi menyebut kenaikan suara PSI adalah hal yang wajar.
Biarpun pastinya ketika latihan itu akan beda sekali sama set.
Jadi karena permintaan meningkat.
Ini kan namanya kan nggak benar ini.
Terima kasih Pak Trubus sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Business dan Referensi.
They said we only receive one.
Bagaimana mengungkapkannya dalam strategi untuk menciptakan ekosistem.
Sehingga berapa stok yang harus dimiliki pemerintah, berapa cadangannya, potensi panen di mana, kapan.
Nah, dokter kan sebagai seorang dokter spesialis paru ini dari tahun ke tahun ini paling.
Tadi tim evakuator sempat kesulitan untuk melakukan evakuasi.
Tujuan pembentangan spanduk sebagai pesan kepada pemerintah bahwa proyek food estate ini.
Atau peragaan busana ala anak-anak Citayam di kawasan Sudirman, Jakarta beberapa waktu lalu.
Malah waktu SMP tuh gue nggak pernah ikut kompetisi basket antar sekolah.
Bapak tidak berani menjawab stok ada sisa sampai 5 hari, Pak.
Dan juga minimnya toleransi para pengendara bagi para pejalan kaki.
Sehingga tadi kita minta mereka untuk tidak ikut.
Menggoreng dengan minyak panas tanpa nyala api akan membuat kerupuk mengembang maksimal.
Untuk melihat keindahan dan ketentraman rumah gaya Japandi secara langsung,
Ponpes ini merupakan salah satu pesantren tertua di Indonesia.
Oh, terus, aduh, siap.
Memotret saat ini tidak hanya sekedar menjadi hobi, namun juga bisa menjadi sumber penghasilan.
Nah, kalau pengetahuan dokter di Indonesia ini rata-rata kita melakukan itu enggak?
Pembangunan atau pembinaan keolahragaan itu.
Kita akan simak siapa saja mereka untuk kasus korupsi.
Saya lari untuk mengejar.
Tapi secara optimis kita meyakinkan bahwa kehadiran Starlink ini memang sebagai sebuah teknologi.
Tetapi kembali kami tentu berusaha.
Ditambah lagi partai-partai yang selama ini dominan di daerah tersebut.
Baik, yang pertama adalah kebakaran lapas di daerah Banda Aceh.
Jokowi. Salah satunya tentunya.
Worry about. Even if a phone was exceeding the limit, it wouldn't cause any health.
Adanya COVID ini menyebabkan akhirnya pada saat harganya harus dinaikkan karena mengejar harga launching price yang nggak terlalu mahal.
Para penenun terkendala dengan terbatasnya bahan baku di Pulau Bali.
Di mana-mana juga dilarang.
Dan memastikan tidak ada permainan di pasar yang biasanya terjadi.
Kita bisa melihat dan bisa memproyeksikan.
Salah satu cabang olahraga yang sudah mulai dipertandingkan di PON Papua adalah tenis lapangan.
Pidato-pidato Bu Mega yang semurka 2024 ini kan.
Saya lihat di media sosial ini setiap hari saya lihat ini antriannya widih panjang banget untuk mendapatkan si truffle ini.
Sakit-sakit tapi nggak seberapa, nggak sebanding dengan bangga.
Mengidentifikasi apa sebabnya di mana.
Apa saja yang sudah dilakukan sebetulnya untuk meningkatkan kesadaran pelaporan SPT pajak di masyarakat di Jawa Timur?
Haryanto. Selamat siang, Pak Teddy. Selamat siang, Ibu. Dan Pak Teddy ini dari ya saya ini saya masih Uh, sa- saya,
Kami juga tentu siapkan apa namanya, ya terutama di apotik-apotik ya.
Robot anjing ini bisa difungsikan sebagai pencari korban di saat bencana kebakaran.
Makanya kita harus ada buktinya.
Sehingga berpotensi untuk tidak lulus.
Dalam 2 hari sebelum Lebaran kemarin, kami sudah melakukan sosialisasi melibatkan Pak Camat, Lurah, Pak RT, dan Pak RW di dalam proses pendataan baru untuk pendatang yang untuk arus balik mudik ini.
Lain juga ada di situ. Tapi kan saya.
Mereka menari diiringi instrumen gamelan Bali bernuansa bambu serta nyanyian atau gending.
Jadi beberapa hari lalu, beberapa minggu lalu lah. Hmm.
Melakukan kegemaran atau hobi yang disukai bisa menyenangkan diri sendiri.
Itu sukanya rendang daging kerbau.
Tentunya akan ada pembinaan-pembinaan. Teguran pertama tentunya.
Nah, untuk pemeriksaan secara cepat ini kami telah berhitung-hitung dan juga kami telah mencoba.
Karena dengan menerapkan protokol kesehatan, Anda membantu untuk menekan angka penyebaran COVID-19 di wilayah Kota Bandung.
Aturan-aturan lokalnya itu kemudian disesuaikan dengan keinginan mayoritas.
Isian pilihannya, bisa kaki sapi atau bisa juga ayam kampung. Sudah sampai di rumah, semua.
Love and in a really respectful way as a family. And that's what
Karena pekan lalu Federal Reserve kan telah mengumumkan menahan tingkat suku bunga mereka.
Yang bisa diselesaikan hanya dalam waktu kurang dari 1 jam saja.
Kita boleh absen dulu mungkin.
Karena ustadz ini mengajarkan eksklusivisme.
Tadi saya sempat berbincang-bincang dengan beberapa pengunjung atau pengguna layanan bus Transjakarta.
Tempat pelayanan buat masyarakat yang ada di Gaza Utara.
Bukan 30 menit nanti istirahat, diem.
Apakah juga menemukan hal tersebut?
Di luar negeri pun banyak sekolah-sekolah begini.
Ada yang eksploitasi seksual untuk tujuan komersial.
Dari cabang olahraga yang mengajukan nama tersebut ke.
Kalau beras dari daerah otomatis sudah nggak ada sama sekali yang mengalir untuk ke pasar induk.
Hanya karena saya fokus di ombak surfing ya.
Hal ini tak lepas dari peran segelintir anak muda Bali di tahun 1970-an yang mempelajari surfing dari turis asing.
Tindakan yang secara kolektif dilakukan.
Beritanya tersiar ke mana-mana.
Memang sudah ada usulan tadi yang disampaikan pengantar.
Dari segi pelaporannya sekarang bagaimana melihatnya di Indonesia?
Senang banget ya kita bisa ketemu di Setrum.
Masih kayaknya. Berarti itu pas setelah lu timnas atau gimana tuh Xiao di kontak?
Biasanya para prajurit membawa minuman energi.
Misal jam 9 pagi latihan, jam 8 pagi tuh yang muda-muda udah latihan duluan gitu.
Sukun selanjutnya dipotong kecil-kecil lalu digiling menjadi tepung.
Kemudian bicara ke depan obesitas.
Namun kali ini warga bisa melihat singkong raksasa yang berukuran lebih besar.
Yang di situlah berlokasi Seoul National University tempat saya berkuliah.
Karena balik lagi yang nentuin kan aku kan. Jadi kayak aku punya ya free will yang amat sangat luas.
Sudah lebih dari additional time yang ditentukan waktu itu.
Wilayah Bali, NTT, dan NTB.
Eh, tapi kalau di cis itu kalau misalkan lo izin untuk timnas kah, untuk bela daerah itu gampang?
PAN dengan Muhammadiyah tidak bisa kita pisahkan.
Atmanastuti artinya agama rasa.
Memperbaiki fungsi paru-parunya.
Dia melihat kenapa ya di Thailand ini yang dijual itu selain objek wisatanya, tetapi juga yang dijual itu adalah anak-anaknya.
Kini, hobi ini justru jadi ladang cuan.
Sebut saja antrean yang sempat terjadi saat pemesanan BTS Meal McDonald's pada Juni 2021 lalu.
Ini harus kita akui, kita refleksi, memang kenyataannya demikian.
On that baby, man. I mean, it like ever since baby on baby drop, man. Ever since baby on baby drop, ain't nobody drop shit. Oke, selamat pagi, selamat siang, selamat sore, dan selamat malam teman-teman Abbas Talk.
Dikutip dari laman AQAir pada pukul 8.30 pagi, indeks kualitas udara di DKI Jakarta tercatat di angka 100.
Nah, di sini tuh pesannya harus kiloan, jadi kita harus pesan ikan 1 kilo.
Teller banknya atau customer service yang melakukan.
Masih banyak hal mimpi-mimpi yang dia pengen raih gitu.
Bagaimana untuk memperkuat lah ininya.
Ini juga kita menunggu rekomendasi dari WHO ya. Kalau kita lihat memang apa yang kita masukkan di dalam kriteria sasaran vaksinasi COVID rutin ini adalah
Menaikkan 25 basis point lagi di edisi pertemuan yang November.
Ada sekitar 4.000 orang yang mengusung bade dan lembu.
Setelah berjalan ada permasalahan.
Tentang jaminan kemerdekaan warga negara untuk memeluk dan beribadah seolah terlupakan.
Eits, sebelum ke proses selanjutnya, tampir harus dibersihkan dulu satu persatu. ya, Pak.
Masih desain, launching udah laku cukup banyak.
Ternyata masih menjaga nilai-nilai luhur atau tradisi leluhur.
Serumen adalah kotoran telinga yang harus dihindari. Inilah yang mendorong kita membersihkan telinga.
Itu kan secara garis besar itu kan begitu itu pertanyaannya.
Ada nanti fungsi di dalam perencanaan juga.
Most of people's businesses is this delivery, it's delivery app. So either Uber or Menulog or Deliveroo.
Baru-baru ini, jagat dunia maya diramaikan oleh ilustrator yang menggambar sketsa penumpang yang sedang naik Mass Rapid Transit atau MRT Jakarta.
Suatu ketika ini KPK ini lama-lama.
Itu viral udah. Itu selalu di mana-mana, kadang-kadang aku lewat ya.
Namun memiliki perasaan bahwa mimpinya ini belum tercapai tidak harus berakhir dengan kekerasan.
Di 108 kota berbeda-beda di seluruh dunia.
Dalam sekali produksi butuh waktu setidaknya 3 hingga 6 bulan sebelum bisa dipasarkan.
Kemudian daerah dataran tinggi akan berbeda.
Ya. Nah, cuma tentu kan apa yang kita hadapi ini kan sebetulnya begini.
Secara bisnis tadi banyak banget nih film horor di Indonesia.
Sekaligus itu akan meningkatkan.
Tenaga pikiran dalam arti kita harus konsul ke beberapa divisi, beberapa misal dokter paru.
Remove greenhouse gases from out of the atmosphere, not just stop their emissions. We've simply put too much in the atmosphere to only stop emitting. Without sufficient capabilities to remove, reaching net zero emissions is much more difficult.
Tetapi apakah dengan kekurangan anggaran di Indonesia tidak ada?
Berarti ternyata ada nih persamaan di antara kita gitu.
Jadi politik adalah seni dari segala kemungkinan.
Oke, kalau begitu sekarang solusinya, dan saya lihat kan pemerintah wah sekarang cukup tanggap ya, agak.
Rafael Alun Trisambodo, orang tua Mario Dandy, terdakwa kasus penganiayaan terhadap David Ozora,
Tengah menyiapkan kelanjutan dari swab antigen yang reaktif tersebut.

dan kedua kita memiliki bias negatif yang besar sebagai manusia
Memprovokasi dengan konten-konten ataupun negatif ke arah yang nggak baik gitu. Menurut gue sih wajar-wajar aja ya.
Iya, apalagi era digital ya, Bun.
Cuman ya klub, jangan dibandingin sama yang klub kota-kota lah ya, klub mini gitu adalah basketan tiap sore kayak gitu kayak gitu.
Mimpikanlah mimpimu setinggi-tingginya.
Ya udahlah, udah saking mungkin capeknya juga kali ya ngomongin.
Dari sawah miliknya, ia berhasil memanen 5 singkong raksasa dengan ukuran berbeda.
Sampai sekarang, keadaan ibu dan bayinya.
Nah, terus habis itu nggak ada kan itu WIBL.
Bahwa di dalam berbagai survei yang ada.
Keberanian, ketegasan dalam menegakkan keadilan.
Di saat sekarang hampir merah semua.
Tapi kalau di pedesaan hampir situasi itu tidak kita dapatin.
Kan dia juga seorang ibu.
Sampai akhir tahun ini betul-betul ya kita harus melanjutkan vaksinasi ini.
Panjangnya beneran. Apa gini, Pak?
Nah, UPH jawabannya jadi ya.
Kita sudah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia, Sufiani Tanjung.
Lah di kita ini loh wangel.
Has destroyed businesses. The fact that it takes so much money, we've got to, you know, we
Nggak gampang retak ya soalnya ya, Bu, ya? Nggak ada retakan.
Sebagai hasil yang resmi.
Tidak serta-merta tiba-tiba ujuk-ujuk jadi pemain naturalisasi dalam timnas ya Pak ya.
Sebelumnya saya ingin memberitahu bahwa saat ini kami berada di koridor 6 halte bus Transjakarta Ragunan, Jakarta Selatan.
Oke, daripada kamu deg-degan, mending kita informasikan yang valid begitu ya.
Perang Pandan itu tidak ada menang ataupun kalah.
Targetnya Koalisi Pejalan Kaki bagaimana dokumen rencana induk pembangunan fasilitas pejalan kaki atau rencana induk trotoar ini.
Ini? Ini lagi buka Twitter, lagi buka sosmed, terus sambil nunggu teman kebetulan.
Kira-kira selebar 2 sampai 3 cm.
Ini lebih ke untuk.
Lu gak usah ngomongin dia kagak masuk, gue yang masuk aja remedial mulu gue Mandarin.
Kemudian juga kebakaran lapas di daerah Tanjung Gusta, Medan.
Tak ini lagi, tak benerin lagi.
Klarifikasi nih Perbasi siapa pun.
Karena saya tidak mau terjadi kecelakaan itu.
Dan jangan lupa Dita sudah kami hubungi nanti tanggal 6 September.
Kami melihatnya itu sebagai sebuah.
Di internal PAN itu ternyata tidak menimbulkan dinamika.
Gimana rasanya? Kaget sih sebetulnya. Tadi lagi duduk aja tiba-tiba disamper. Terus ini hasilnya apa ya? Bagus banget. Lagi ngapain sih tadi?
Boleh main, ya ibaratnya kalaupun misalnya mau berpihak, tapi jangan terlalu kasar begitulah.
Jadi gue ngumpulin harta ya juga nanti buat anak gitu.
Tiduran di atas trotoar untuk menghalau gempuran para pemotor yang menginvasi trotoar.
Saya kadang-kadang masih kayak nggak percaya dan juga merasa ah, saya sudah pantas belum ya dibilang inspirasi kayak gitu.
Apalagi sekarang di Eropa khususnya ada ancaman krisis pangan.
Kontrak kemarin habis, ada klub yang nawarin, ya kan? Kayak gimana tuh ditimang-timang mana yang oke, ya kan?
Jadi putaran pertama, nanti ada putaran kedua gitu.
Oh, eh tapi setahu gue kan kalau ACL kan ada 4 otot gitu ya ligamennya ya.
Keniscayaan karena kita negara yang secara geografis menantang ini, sehingga pilihan teknologi berbagai pilihan.
Asal Peduli Lindungi ini betul-betul diimplementasikan secara
Kalau untuk anak perempuan itu.
Dan semuanya kita minta untuk menjadi panutan.
Yang baru ada itu setahu saya ada SAPA 129 di bawah.
Menurut Dimas, gaya Japandi mengusung filosofi kesederhanaan.
Griya. Ada.
Dengan para pemangku kepentingan di sektor telekomunikasi dari operator selular,
Bungkus mengandung 70 mg kafein.
Dan boleh dicek di mana pun lapas, over capacity itu memang banyak kasus-kasus narkoba.
Saya harus jalan kaki, jadi pulang pergi.
Tadi udah ngobrol dengan CEO Polmark Indonesia.
Tidak berjalan ini efektif efektif gitu.
Karena gini, piramida terbaliknya di luar itu tidak terjadi di kita.
Kok ditawarkan kepada orang-orang biasa.
Iya, jadi dua faktor itulah yang kita lihat. Faktor pendorong misalnya bagaimana keluarga itu dalam melindungi anaknya sangat lemah.
Karena saya ingin mengembangkan anak-anak yang ada di Cimaja untuk bisa berprestasi.
Tapi memang kita mengharap pada pemerintah agar kita menyediakan bahan sembako yang murah gitu, Mas Yuda.
Nah, Anda bersama SBS Audio Program Bahasa Indonesia. Saya Sridin, pemandu.
Ya, sedianya kami juga telah berusaha untuk menghubungi dari komisioner yang menjabat saat ini, tapi belum ada respon.
Bila kita tidak melakukan koreksi saat ini,
Bulog itu benar-benar memperhatikan yang satu bulan ini.
Dan pengembangan potensi pangan lokal.
Biasanya kan sekat-sekat sendiri kan yang harus.
Tapi saya nggak nanya juga ke mereka alasan mereka child free itu apa.
Terutama nasi goreng jengkol, tongseng.
Dan mungkin Aldi, jika Anda belum melaporkan pajak bisa datang ke KPP terdekat kantor.
Relate nggak sih sebetulnya? Sebenarnya.
Apakah negara-negara yang berkumpul secara regional ini
Untuk menikmati kuliner khas Bogor dengan rasa dan harga terjangkau.
Ini Starlink beroperasi dengan menggunakan IP Indonesia.
Market conduct ini nyusahin pelaku usaha jasa keuangan.
Bahkan akhirnya lupa bekerja, hanya pencitraan.
Nah, ini kan tentu saja merupakan cita-cita kita semua.
Sebab dengan posisi kita lagi kurang ini.
Kadang-kadang rame, kadang sepi.
Waktu terbaik untuk melukat itu adalah memang purnama.
Ya, tapi yang namanya P sama K.
Yang memang saat ini masih terpuruk fasilitasnya.
Dan ini juga sering terjadi di lingkungan yang si anak biasanya tumbuh berkembang ya.
Yang tersimpan dalam lentera hijaunya.
KF2, KF3, KN1 untuk bayinya.
Tapi ini sebagai publik masyarakat internasional.
Di balik postingan orang-orang yang suka olahraga.
Juga, nyanyi juga, nge-rap juga.
Tidak sesuai dengan ketentuan nih kalau bahasa hukumnya.
Sementara surfer nasional lainnya harus berjuang keras dengan mengikuti kualifikasi pada pertengahan tahun.
Bahkan saya akan mencoba mendirikan koin saat kereta melaju.
Abu Christian dan kita sebentar lagi akan masuk season 3 nih.
For those 2 years, we've been giving it to Kopassus, we've been giving it to Brimob, we've been giving it to the
Ini, nah ini biasanya juga lumayan cukup sensitif.
Untuk merevisi Undang-Undang Kementerian Negara.
Perusahaan pembuatnya melakukan riset selama 2 tahun sebelum mengeluarkan produk ini.
Karena sebenarnya nggak peduli kalian mau orang kota, mau orang daerah.
Relationships Australia di Australia Selatan, pendengar.
Year in a small village near Ubud. But this is really
Menurut LPSK, restitusi adalah hak korban untuk proses pemulihan korban yang menjadi tanggung jawab terdakwa.
Bisa tanyain Coach Toro lah langsung.
Dan juga media massa sebenarnya merupakan potensi awal konflik ini sebenarnya akan bisa meluas.
Ada di bungkus gorengan atau bungkus nasi padang gitu.
Yang bertujuan memberikan rasa gurih pada jukut goreng.
Ya, kembali bersama Insight with Desi Anwar.
Apakah pelaporannya juga semakin lama semakin meningkat dan jenis jenis yang dilaporkan paling banyak itu apa dan biasanya tindakan terhadap setelah pelaporan ini terjadi ini bagaimana?
Saya kira ya survei Partai Umat saat ini.
Dengan ratusan warga yang tak memiliki akses jalan darat.
Maksudnya traumatologi dalam hal ini apa, dok?
Jadi dia ingin memberantas prostitusi anak di Asia.
Dan praksi juga harus mengkaji dengan partai politik.
Terletak persis di belakang Menara Mega Syariah.
Ini yang barangkali membuat orang akan.
Nggak ada soal yang menjadi ramai karena Sandi ini ditengarai punya keinginan untuk terus bisa maju di 2024.
Melakukan penyitaan harta benda milik Mario Dandy atau pihak ketiga.
Yang kedua, ya kita berusaha untuk usaha nggak hanya sekedar jual sayur, makanya terus kita ada olahan gitu.
Dan menurut kami yang namanya spontaneity itu something yang bisa menghubungkan kita sama rumah itu lebih dekat.
Satu box itu 20 kiloan gitu ya.

Memutuskan mendukung Pak Prabowo dan Mas Gibran gitu.
Sandi keluar hanya urusan bagaimana Sandi terus merawat harapannya untuk bisa maju di 2024.
Untuk menentukan kebijakan perekonomiannya, Pak.
Atau yang lain musuh gitu.
Namun tidak banyak yang dilakukan oleh penyedia layanan pengiriman.
Fasilitas ruang-ruang terbuka olahraga.
Yang telah berdiri sejak tahun 1953 ini juga disayangkan oleh penerbit.
Sehingga tidak mau juga kehilangan dalam konteks suara secara domestik.
Jadi kalau soal KIPI sih dengan pengalaman batch pertama kemarin, relatif itu bisa dijadikan bukti bahwa itu baik.
Bahkan 8 helai kain bisa selesai ditenun hingga 5 tahun.
Jadi sampai sekarang pun aku juga masih belajar kayak, oh yang itu nggak apa-apa, oh yang itu nggak boleh, kayak gitu-gitu.
Mulai dari kementerian lembaga.
Namun kalau kita bisa melihat bahwa tingginya angka kecelakaan bagi pejalan kaki gitu ya.
Nah, ketika bicara apa yang dilakukan oleh negara negara lain.
Jadi generasi muda saat ini Indonesia itu bukan seperti generasi zaman saya dulu.
Jangan sampai keluar dari trek.
Yang literasi digitalnya bagus.
Warga meminta para mahasiswa untuk menghentikan aktivitasnya dan segera membubarkan diri.
Dan masjid ini juga sekaligus menjadi simbol keanekaragaman.
Kita mendengarkan dulu rencana dari pemerintah.
Sebagaimana diamanatkan oleh ketentuan peraturan perundang-undangan.
Mendatangi Pulau Bali akibat terdesaknya Kerajaan Majapahit.
Karena ternyata Kabupaten Pekalongan itu mengalami tugas atau bukan mengalami, mendapatkan tugas agar Kota Pekalongan juga ikut masuk di dalam kabupaten.
Di kita itu ada Gerindra masa depan namanya yang kita kader terus.
Karena mereka harus penjiwaannya bagaimana lemut lemahnya sebuah lagu itu harus mereka hayati dengan gerak sistem badan.
Baik, kami akan terus memantau perkembangan pergantian jutaan KTP Jakarta.
Hingga akhir Februari, Pak.
Dari Amerika, dari Asia, dari China, Korea.
Dan Bapak Isi Karim, Dirjen Perdagangan Dalam Negeri Kementerian Perdagangan.
Kemudian juga ada Agustus 2021, Puput Tantriana Sari Bupati Probolinggo menjadi tersangka jual beli jabatan.
Udah nggak kayak dulu pas waktu PSBB sepi.
Sedangkan harga jualnya mulai dari 150.000.
Jadi bisa menyalurkan lewat sepeda.
Beras khusus itu kalau Mbak Desi itu ke rumah makan Timur Tengah ya.
Memperingati 17 tahun aksi Kamisan, ratusan massa menggelar aksi di depan Istana Merdeka, Jakarta Pusat.
Olahraga memang tidak secara langsung.
Nah itu kan ngomong-ngomong lu kan di Nusa Dua tuh, kalau ke Gor Merpati lama, di mana sih itu Gor Merpati?
Bahkan Presiden telah memerintahkan jajarannya untuk segera mencari solusi agar harga beras bisa mereda kembali.
Apakah betul Sandiaga Uno sudah secara resmi pamit begitu mengundurkan diri?
Akan terus dibayang-bayangi oleh pengaruhnya Pak Jokowi nggak?
Konon, posisi ini tidak pernah berubah sejak awal.
Yang dampak soal data pribadi ini.
Bu Nadia, ini juga banyak pertanyaan mengenai vaksin COVID-19 untuk anak-anak.
Juga.
Pasti dari listrik, karena tidak ada kerusuhan.
Ketika bicara lebar trotoar di negara kita sudah mengatur ya.
Anak-anak orang itu secara fisik, ilmu neuroscience segala macam menjelaskan pertumbuhan tubuh, pikiran, mental itu baru akan maksimal setelah 20 tahun.
Ini memulai inisiatif seperti ini?
Percaya atau tidak, Indonesia yang jauh dari kata dikdaya di dunia olahraga.
Hari ini ada dua catatan hitam.
Sebenarnya keinginan kita adalah kita bersama-sama menjaga agar harga beras bisa terjaga.
Dalam sekali makan, saya merogoh kocek sebesar Rp45.000.
Berbahan kursi Vox Leather berbordir batik Mega Mendung.
Kalau menurut aku sendiri buku itu kayak untuk pengalih dari HP.
Jadi untuk kita lakukan curhat online itu alasannya bisa beragam, bukan semata-mata.
Ataupun trotoar yang digunakan menjadi tempat parkir gitu.
Rata-rata rapor trotoar di Indonesia hanya 4,07 dari skala 10.
Pemerintah daerah kembali lagi ya. Pemerintah daerah. Ya.
Ya, para ilustrator ini merupakan komunitas lemari buku-buku yang digandeng MRT Jakarta.
Secara khusus untuk lansia ini.
Jadi sampai kepada tahap itu dan program ini juga masih berlanjut hingga saat ini.
Pilihlah jengkol yang bentuknya bulat dan tebal.
Gunakan api sedang tujuannya agar kulit sapi langsung mekar.
Garangnya, Bu, tapi ngomong-ngomong Bapak kenapa sih Pak beli tauco?
Saya harus ngomong kepadanya, ini capek banget.
Proses penjemuran ini bertujuan untuk menghentikan proses fermentasi.
Apakah perlu kita menggunakan gedung yang lebih besar?
Antara lapas dengan masyarakat.
Ini akan menjadi lebih cair hubungan-hubungan yang tadi sempat tegang atau bagaimana analisa Anda?
Kalau kita sering sebut bisa closed loop, bisa connectivity. Ya.
Karena kita tidak akan disuntikan vaksinnya untuk pelaksanaan vaksinasi booster ini.
Menenun adalah sebuah proses sosial.
Jadi kayak masih ya latihan ringan-ringan doang.
Iya kan? Kalau di Indonesia kita tahu konsepnya banyak anak banyak rezeki.
Terus ini mau masuk juga, Pak.
Ini benar-benar wangi rempah, terus.
Yang memang harus di.
Jadi kalau dari pelaksanaan kuantitas, alhamdulillah berjalan baik, Mbak Eva.
Beberapa ratus penduduk itu pasti ada.
Saya tuh mikirnya kalau kontainer bakal terasa sempit.
Terjangkau berkisar Rp10.000 untuk jarak dekat dan bisa bertambah jika jarak.
Pendengar, demikianlah tadi sebuah rangkuman.
Berapa ini sampai berapa ini?
Setelah pandemi, Anda bisa menikmatinya dengan menerapkan protokol kesehatan.
Sehingga ini perlu keterbukaan, kita open mind.
Jadi siap-siap saja apa urusan pribadi kita akan menjadi urusan sosial.
Mungkin di kesempatan yang baik ini saya ingin menyampaikan juga.
Apakah penurunan stok di dunia ini juga berpengaruh terhadap kondisi tanah air?
Terbaik di Indonesia, bahwa kita juga sudah ada peselancar yang
Is going to get worse for the one third of this country who rents. They're about
iPhone 12 was controlled, and I'm specifying the
Jangan bakar sampah, tapi kita juga harus.
Soalnya sebelumnya udah USG USG terus MRI juga.
Saya sempat bertanya terkait dengan anggaran, Bang.
Umat Hindu di Bali memegang teguh tradisi leluhur, termasuk upacara kematian atau ngaben.
Kalau kita sudah punya pengalaman itu.
Sehingga tidak ada celah untuk masuknya ular datang ke dalam rumah.
Terima kasih Pak Abdullah sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Business dan Referensi.
Menjelaskan ia mulai menderita gejala long COVID pada bulan Agustus.
Dan untuk Joko Widodo.
Yang bisa menurunkan harga beras di pasar.
Misalnya alat-alat misalnya elektronik ya.
Enggak, waktu itu pertama kali FIBA U16.
Jadi dibaginya udah demikian.
Tapi itu juga tidak dihiraukan.
Karena yang akan melanjutkan kepemimpinan Anies nanti bukan seorang politikus.
Terus pas Porda berarti belanya apa?
Karena sudah mengundurkan diri.
Dia kuliah di luar negeri kayaknya.
Alhamdulillah sudah sampai di sini sekarang.
Di awal sih di kepala udah sempat lihat gitu kan.
Pak Jokowi itu sudah berhenti 20 Oktober.
Perpaduan juga ada putih ya.
Gara-gara ada bakaran hutan di Kanada.
Nah, kemudian muncul problem lagi termasuk yang dijadikan alasan untuk dilakukan. Ya.
Silakan datang ke fasilitas pelayanan kesehatan yang ada di dalam tiket vaksinasi tersebut.
Boleh tuh, tapi terakhir-terakhir aja kali mungkin.
Rupiah per kilo per bulan.
Kali ini kita jalan-jalan di Pasar Wonokromo Surabaya ya. Selain pasarnya sudah berusia tua,
Yang terutama itu rambut pasti memutih.
Namun juga pakai mesin kan, ada yang errornya.
Kita real kita di sini.
Tentu saja produktivitasnya akan menurun. Menurun ya.
Kemudian apabila dia satu kategori.
Yang ini kan sering sekali trotoar itu menjadi lahan konflik ya.
Kalau inklusi berarti semua diterima.
1.400.000. Kalau ini kisarannya berapa?
Jing, berarti sama Widhi ya angkatannya?
Jadi, es oyen dan es campur lebih mirip karena isiannya lebih banyak ketimbang es teler.
Karenanya, ayam diadu hingga salah satunya mati.
Itu kan kombonya berdua tuh kalau di Bandung tuh dulu.
Mungkin kita juga sudah bicara dengan Kementerian Kesehatan dan Prof Kadir.
Jadi gimana? Masih mikir halte cuman buat tempat transit atau menunggu transportasi publik, atau udah kepikiran?
Sekali lagi terima kasih banyak dan sukses ya ECPAT melakukan.
Apa yang kita bisa lakukan untuk mendorong anak-anak kita?
When we're talking about affordable housing, we're sort of looking
Kak Arif, timnas Indonesia butuh Kak Arif.
Kemudahan mengakses teknologi membuat masyarakat semakin enggan menggunakan kakinya.
Dalam satu kuali ada 60-70 kerupuk yang digoreng secara bersamaan.
Walaupun belakangan semakin meningkat, semakin meningkat, semakin meningkat, tetapi kan itu butuh proses yang panjang.
Ibu nggak tega, Pak.
Kemudian maintenance mesin, tenaga kerja, dan lain-lain. Dan yang terakhir, yang keempat, ini memang adanya yang
Bahwa kondisi masih stabil, kondusif, dan mereka masih tinggi antusiasmenya untuk memilih di 14 Februari nanti.
Oli Dondo Kambe waktu sakit itu salah satu bentuk upaya ngelobi minta ketemu.
Yang sebaiknya ditanya pertama itu Bu Sinta.
Untuk memang perjalanan atau yang digunakan untuk pelayanan.
Kurikulum pendidikan yang barangkali perlu.
Guru Besar Antropologi Universitas Gadjah Mada Hedi Sri Ahimsa Putra menilai,
Setelah bagian luarnya dihaluskan menggunakan alat listrik.
Seiring dengan meningkatnya sensor media, pemilu yang tidak adil, dan pembatasan protes sipil.
Terus nyanyi bareng itu kayak serasa di konser, itu seneng banget.
Mereka mengeluarkan surat ya.
Terlepas dari semua informasi yang beredar.
Manakala ada pasangan calon yang tidak memenuhi persyaratan.
Setelah keluar putusan judicial review yang inkrah itu, ya.
Bayangkanlah satu akan masuk ke sana misalnya.
Jadi ada orang-orang yang lebih memikirkan bukan persoalan kuantitas, tapi kualitas orang yang bisa kita hasilkan seperti apa nih gitu.
Partai Nasdem, maka memang tidak bisa.
Gara-gara cowok. Berarti lu gak ada, awalnya emang gak interest banget sama basket dong ya?
Iya, saya setuju, sangat setuju dengan itu ya.
Ya senang sih, tradisinya masih terus berlanjut, kayak nggak putus gitu tali silaturahminya.
Kecerdasan berpolitik pada berbagai kalangan untuk membuat setiap orang siap dengan pertarungan.
Ya, kita banyak ngobrol sih. Sejujurnya pas baca skrip untuk pertama kalinya kan.
Yang kemudian kita ketahui pada saat pandemi itu cukup tinggi.
Dokter sendiri role model nggak berapa menit per tiap hari ini jalan kakinya?
Tapi jadinya memang ribuan ya Bang ya.
Banyak banyak anak-anak juga yang pengen dapet beasiswa dari basket, pengen.
Karena memang quick count sendiri itu menggunakan metodologi ilmiah.
Jengkol yang baru dibeli sebaiknya tak langsung diolah.
Nah, itu juga sekarang lagi didorong.
Kita berdoa semoga semuanya baik-baik aja sih, Mas.
Pimpinan-pimpinan ke depan ini yang terus menjadi kita bina dan masa depan.
Karena banyak pesanan tiba dalam keadaan dingin atau ada yang hilang.
Beliau setelah itu one on one menyampaikan.
Apakah perubahannya itu akan langsung dilakukan seperti perubahan KTP dan seperti apa prosedurnya?
Melainkan menjadi simbol mempersembahkan darah kepada Pertiwi.
Humor dan candaan, baik dilakukan sendiri atau menonton video lucu misalnya,
Yang tidak tahu bahwa
Tim paling bahagia di Singapura berarti itu pas kelas itu ya.
Dengan tadi Anda memberikan headline waktunya untuk membeli.
Memang karena kita tuh mungkin diskusi saya dan.
Atau yang sekarang jadi pertimbangan di OJK gitu ya.
Ya. Ada seorang wisatawan dari Norwegia prihatin dengan kondisi anak-anak di tempat-tempat wisata di Thailand yang dijadikan objek prostitusi.
Yang menunjukkan bahwa tren otoriter.
Biasanya kita tarik durinya biar ngemakan si kulit.
Penerimaan pajak sesuai dengan target.
Jadi bagaimana dengan pengguna?
Jika Anda tidak dapat melakukan perjalanan ke tempat pemungutan suara.
Yang merepresentasi Jawa atau?
Ini final SEA Games ini banyak rekor ya.
Berdasarkan kesepakatan yang disetujui.
Nanti di surga dengan membawa hafalan yang terbaik.
Sebagai negara rawan bencana, Indonesia harus siap menghadapi segala jenis bencana.
Dan daripada berantem mengenai sumbernya dari mana, salah siapa, menurut Piot dengan data yang dimiliki ini.
Terus kemudian secara emosional atau.
Jadi tidak selalu kemudian dia ada masalah, mungkin peradangan sini tidak sampai ke arah sana.
Mungkin karena ke Amerika dulu.
rather than the beauty and the opportunity that's here.
Tetapi warga binaan tetap memperoleh layanan.
Dalam melakukan uji emisi kendaraan maupun industri.
Nah, dia tuh kurang kepandang gara gara ya itu.
Apalagi ini kalau sudah musim bulan suci.
Dulu minta sempat mikir IPH pernah.
Kita juga bernama Jay Idzes yang bermain di Serie B Venezia.
Yang berani independen untuk menegakkan keadilan.
Yang sama si Audi sama si Divano itu?
Bangga karena bisa meneruskan tradisi yang sudah diwariskan.
Tapi di sisi lain ini bertepatan dengan momen libur Natal dan juga Tahun Baru.
Kalau udah ini lancar renangnya.
Sebab untuk mendapatkan akta kelahiran diperlukan buku nikah.
Tapi udah naiknya kan jauh-jauh hari kemarin.
Iya si Rivaldo ya waktu itu ke Argentina paling tua sendiri berarti dia ya. Mm-mm. Hmm. Iya, iya. You know everybody.
Sederhana, orang melihat Gerindra itu the one and only, Prabowo Subianto.
Hingga Kampung Pitu yang dihuni 7 keluarga.
Being able to have conversations around emotional abuse, psychological abuse, sexual abuse, or even financial.
Nah, mekanisme pelindungan itu kan belum begitu kuat dalam melindungi destinasi.
Pada impor khusus untuk gula.
Dan sebagai pemimpin gereja, sebagai kepala gereja Anglikan, beliau memegang satu tugas dengan amanah dan istiqomah.
Kita sebetulnya ini sih dari.
Ada area tersendiri untuk melakukan penindakan itu.
Ko Samson dulu importnya dari negara mana dan berapa nih per ekornya pertama?
Modal yang kita keluarkan juga besar.
Karena di situ memang ada nuansa ketidaksempurnaan.
Setelah kering, kerupuk akan masuk ke proses mengungkep atau melapuk.
Personalize sih cateringnya sendiri. Katia mencoba untuk merotasi menu makanan agar tidak membosankan.
Ada makna mendalam dalam setiap ritual yang dijalankan.
Akibat perbuatan guru ngaji yang mereka percaya sebelumnya.
Sangat maksimal sampai dengan anak-anak saja, tim kepelatihan dan kita semuanya itu waktunya lebaran tidak lebaran, coba bayangin.
Alergi jadi faktor yang bisa meningkatkan keluhan-keluhan tersebut.
dan mulai tanggal tiga oktober di australia barat dan australia barat dan australia barat dan australia barat dan australia barat dan australia barat dan australia barat dan australia barat
Dia menggunakan kayu-kayu asli gitu sebagai furniture maupun struktur bangunan.
Karena banyak yang penasaran ini bagaimana ke depannya, apakah Gerindra kehilangan atau tidak karena sudah resmi pamit.
saat mengisi rumah lukman dan ida memilih furnitur yang unik dan fungsional untuk menambah karakter dalam rumah
Tetapi tetap berdoa dengan ajaran masing-masing.
Di kawasan ini kita bisa menjumpai kedutaan besar.
Dan juga kami menunggu itu kira-kira mekanisme untuk pelaksananya seperti apa.
Konstruksi baru dapat segera dimulai.
Apa, menyerap gas-gas yang berbahaya.
Oke, selanjutnya ini informasi dari kuliner gitu ya. Kroffel Iqbal tahu nggak?
Kalau di khususnya Jabodetabek ini yang paling memberikan kontribusi terbesar.
Sedikit kontroversial dalam konteks pengambilan keputusan.
Seperti ketupat, opor, dan sambal goreng hati.
Jadi persoalan awalnya adalah produksinya tidak sesuai dengan ekspektasi yang disampaikan oleh Kementerian Pertanian.
Menu khas Dobo banyak menggunakan ikan laut. Jenis hidangan dalam menunya mirip dengan menu.
Alih-alih untuk meningkatkan gitu, Pak.
Perlindungan hak konstitusi itu lebih penting.
Bagaimana sosialisasi kewajiban penumpang untuk membawa STRP?
Kita kan ngomongin tadi Sumatera, oke udah kepegang.
Mereka menggelar upadesa, ritual upacara mengembalikan roh menuju alam semesta.
Yang dilakukan juga semuanya harus melakukan.
Ya, ini adalah salah satu sate khas Bali, yakni sate kakul.
Kejahatan di sektor jasa keuangan sekarang.
Itu semua kesalahan keluarga.
Dan sebaliknya menurunkan suhu ruangan saat malam hari.
Karena yang ada tenaganya buang sia-sia.
Dengan berbagai pilihan makanan yang lezat dan harga terjangkau, kuliner di Surya Kencana menjadi spot wajib untuk dikunjungi.

Selain itu, hanya rumah kontainer permanen saja yang butuh izin mendirikan bangunan.
Untuk apa namanya melahirkan anak itu dan. Hamil,
Kelihatannya perlu waktu yang lebih agak panjang untuk memberikan kesempatan.
Nah, kenapa akhirnya kemudian memutuskan kayaknya nih oke nih?
Oke, kalau untuk yang si tongseng digoreng lagi ya, Pak?
Soalnya kan kalau udah angkatan 2011 kan udah Rivaldo back to back, Rivaldo Tandra.
Keamanan pangan, keamanan dan mutu pangan.
Salah satu ciri-ciri kerupuk yang matang adalah tidak mudah pecah.
Meski begitu, Yudi menambahkan, anak hasil pemerkosaan yang tanpa dinikahi pelaku.
Teknologi sampai kepada kamar-kamar.
Pakai pengaman tali lah paling enggak gitu.
Khususnya bahan pokok pangan.
Karena posisinya di Gerindra, partai besar. Itulah yang melekat pada Sandi.
Saya selalu menganalogkan engsel pintu.
Masyarakatnya banyak yang beternak ya, beternak kambing.
Ya bola basket kan, basket itu kan kayak olahraga mahal kan.
Oh, Widi itu timur. Kalau nggak salah sekolah lu mah di utara ya, gue baca ya, Surabaya Utara katanya ya?
Nah, proses bikin kerupuk ya mirip-mirip lah.
Nanti bisa menjadi putusan hakim ya, agar nanti apa.
Kemudian pemain tersebut harus mempunyai darah Indonesia.
Pertama, Anda harus siap masyarakat kita ini masyarakat sosial, masyarakat komunal.
Ternyata terlalu makan waktu gitu.
Yang terjadi penyelesaian tenaga honorer sampai 2024.
Bahwa nama saya masuk sebagai calon komisaris BNI.
Apple harus menarik kembali semua iPhone 12 yang telah terjual.
Dan dampak pelemahan yang terjadi di Eropa itu terlihat sekali di Tiongkok ya.
Baik, dan ini sangat buruk ya terhadap kesehatan kita dan tentu saja akan mempengaruhi ya kualitas dari manusianya.
Ya itu part of eksklusivisme.
Itu benar-benar bukan kabut asap, tapi polusi.
Yang membuat kita sebenarnya tidak kemudian jadi lapar.
Yang memberitahu tentang status pesan antar mereka.
Baru 4 km berjalan saya sudah nggak kuat menahan beban.
Cuman makanan sehat lah.
Ya, 3, 4, 5, 6, 7, dan seterusnya.
Kalau dari pihak yayasan sendiri belum.
Atau tetap di PAN itu gimana meyakinkan itu, Mas?
Seperti apa untuk peringatan keras ini atau masalah internal oleh penyelenggara pemilu ini, Mas Arief?
Apa sih alasannya ingin keluar? Apa yang salah dari Gerindra? Apa yang tidak dicapai di
Sekarang kan yang perlu disiasati adalah.
Karena banyak yang bilang Mas Said ini ada personal nih sama Pak Jokowi.
Untuk sepotong harganya Rp85.000.
Dan pada waktu itu kan paslonnya lumayan banyak juga kan.
Rian Fernando, Dwi Agung Yuldiarto, Jakarta.
Yang di federasi tidak punya.
Mahasiswa yang bersangkutan diharap bisa melapor untuk mengundurkan diri.
Ada berbagai macam olahan seperti egg roll dan ini ada roti, kue roti seperti ini.
Bapak Hamid Amaludin, mantan Menteri Hukum dan HAM.
Indonesia akan masuk pada 7 ekonomi besar dunia di 2030.
Nggak ada mobil yang keluar, jangankan bicara working from home.
Kemudian tidak ada tempat-tempat di mana mereka bisa mengkonseling dirinya.
Gimana tuh bokap nyokap tuh ngeliat lo ke Cina?
Dia mengadu ke OJK itu.
Pasti menjadi bagian yang ikut.
Karena individu yang lebih bermusuhanlah yang dapat bertahan hidup.

Pemerintah belum hadir sepenuhnya.
Oke, udah sholat Id tadi Pak di sini.
Kalau nggak pakai rawit hijau, pakai cabai kering nggak mau.
Mungkin teman-teman lebih.
Belajar dari pengalaman, belajar dari banyak kegagalan itu yang akhirnya bisa membawa Dita ya.
Bekerja sama dengan sekitar 300 pakar dari universitas terkemuka dan lembaga pemikir di lebih dari 120 negara.
Ini kan kejadian yang sudah berulang.
Tapi tetap terkoordinasi dengan lembaga.
Jadi mau orang kirim kulit segarnya sedikit, kita terima.
Padahal, mulai Senin pagi Pemprov DKI Jakarta menerapkan kebijakan work from home terhadap 50% aparatur sipil negara di jajaran Pemprov DKI Jakarta.
Rasa es krim charcoal ini enak banget.
Decade. Again, something that was omitted from the Prime Minister's speech to the press club.
Liga kita itu harus dikelola secara transparan, profesional.
Saya banyak berkunjung ke berbagai lapas.
Kan bisa tuh masuknya nanti di tengah-tengah gitu.
Gagasan, konsep, dan lain-lain.
Bukan hal mudah untuk berbisnis binatang seperti bison ini.
Karena ekspektasinya terlalu tinggi bahwa September ini akan diguyur banyak panen.
Dan PP ini kan masih dalam proses perancangan apa.
Tahu lebih lanjut soal isu dan informasi terbaru.
Ya makanya sebagai child free.
Karena tadi sudah bisa lakukan telepon ke call center karena ada nomor yang bisa dihubungi jika lupa EFIN ataupun password.
Asisten Deputi Olahraga Masyarakat.
Oke. Kita.
Dan itu seharusnya ada sanksi yang tegas kepada pengelola publik yang tidak mengimplementasikan Peduli Lindungi itu secara proper dan standar.
Oke, siap. Kita ke rumah ya.
Ketut memiliki mimpi besar untuk bisa tampil di Olimpiade Paris 2024.
Sambil menunggu makanan disiapkan oleh para juru masak.
Cetak, akhirnya dipotong-potong dan mencari orang untuk bisa menyalurkan.
Jadi kemarin kita ganti 5 menit, masuk 5 pemain ganti, 5 menit keluar, masuk 5 kayak gitu.
Apakah saat itu memang sudah terasa bahwa ada polusi udara di Jakarta?
Ini sekarang lebih enteng.
Jadi ada hal-hal yang setiap komunitas, setiap negara, setiap bangsa itu punya alasan yang sangat spesifik juga.
Saya tertarik nih dengan jajanan di sini.
Itu kan seumuran sama kita kan, paling ya 2014, 2013 gitu.
Kemudian buat pelaku usaha jasa keuangan.
Karena aromanya kan begitu kuat ya, terasa ya.
Polusi udara yang kini meresahkan warga Jakarta mendapat perhatian Presiden Joko Widodo.
Roh arwah dari orang yang meninggal itu.
Banyak sekali spot surfing ideal dengan ombak yang sangat menantang tersebar mulai dari Aceh sampai ke Papua.
Memiliki kesenangan di dalam kamar masing-masing.
Kalau menurut data dari BPS.
Tetap ada margin untung sih alhamdulillah, walaupun marginnya belum terlalu besar gitu ya.
Dengan harga yang tentu saja masuk akal, ya, terjangkau dan juga.
Karena dengan harapan ketika memang yang digunakan adalah produk dalam negeri kita.
Udah besar ya, tapi kalau misalkan saya nih tiba-tiba saya suka Bichon gitu dan saya pingin beli.
Gitu, lebih ke karena ingin menarik dirinya itu.
Kalau aku Ramenzilla sama fish dimsum goreng.
Nextnya ya, jadi ada gabungan dari dua film itu.
Di lingkungan rumah atau di institusi atau.
Penasaran seperti apa rasanya?
Apa, berpura-pura masuk ke ini.
Anggi, saat ini Anda berada di Siheung, Korea Selatan.
Itu menjadi soundtrack drakor yang berjudul Business Proposal.
Nah, tetapi memang kami dari Persi dan juga beberapa.
Tapi kan tujuan akhir politik itu menang, Mas.
Melayang-layang di atas kapal.
Layaknya seorang tamu itu harus mengerti.
Itu termasuk yang paling terdampak dan juga salah satunya adalah di distrik atau di wilayah Kecamatan Gwanak.
Menggugah selera dengan cita rasa yang gurih, gaji, dan renyah.
Agar kita tidak kembali ke masa masa sulit ketika varian Delta menyebar di pertengahan tahun 2021 ini.
Nah, tadi kembali ke sapi.
Iklan yang tadinya banyak yang.
Atau Dewan Perwakilan Rakyat Australia.
Tapi saya sendiri tidak merasa bingung.
Pelemahan nilai tukar, potensi dana outflow dari pasar.
Statement dari Jerome Powell sendiri menyatakan kelihatannya mereka masih akan menaikkan tingkat suku bunga.
Nah, dua ini bisa menjadi masalah pada usia-usia yang di atas 50.
Terus di Ko Deddy cuma gue baru dengerin sedikit sih dari Ko Deddy kan.
Memang ada beberapa problem.
Harganya juga gak kalah bikin kaget.
Nggak kayak yang buatan gitu.
Semakin lama kan semakin meningkat menjadi semacam kejahatan internasional.
Kalau di luar negeri kan.
Sementara kulit kambing untuk yang berukuran kecil.
Ini bagian dari market conduct.
Marcelino adalah salah satu pemain yang memukau di turnamen.
Biar masyarakat gampang di pengawasan bank misalnya.
Tadi kan gue kan riset kan nontonin video lu di siapa ya?
Dalam perjalanan jelajah mudik saya di kota Solo,
Karena kan kita targetnya masih sampai dengan Desember.
Dan hari ini sebenarnya berawal dari ini sih, Wan.
Mungkin nanti kita ada next episode tentang bahas tentang bisnis talk ya bu ya.
Penuh dengan kerukunan dan kedamaian dan selalu mencari jalan keluar.
Di hotel ada meeting team namanya, ada manager meeting.
Turun tangan, pemda-pemda sekitar.
Nanti kereta api cepat Jakarta Bandung ini akan mulai beroperasi di pertengahan Agustus 2023 sekaligus sebagai kado ulang tahun Indonesia. Nova.
Yang memiliki iPhone 12 untuk mengkhawatirkannya.
Kalau semua dah yang pernah dilatih Mas Cacing gimana dia ngelatih gitu. Pedes.
Di ASEAN sendiri juga sebetulnya prinsipnya kan.
Yang pertama, menurut The Lancet dan menurut peneliti dari US, yang penting adanya HEPA filter tanpa teknologi tambahan.
Of advantages in terms of fundraising and financing. We.
Pada saat misalnya terjadi kebakaran tadi pagi.
Lembaga ini diberikan kewenangan terkait dengan pengelolaan cadangan pangan pemerintah.
Tapi yang perlu kita ketahui adalah soal child free ini konsepnya itu udah dari abad ke-15.
Karena anak-anak tersebut usianya masih di bawah 14 tahun yang menurut hukum kita tidak bisa dibawa ke dalam sistem peradilan pidana.
Kemudian saya diterima di FKH.
Yang akan menetapkan booster sebagai syarat untuk melakukan perjalanan jauh.
Menggunakan itu untuk mengetahui rute lokasi.
Ya, rasanya seperti lebih ringan.
Ya, baik BPJS, ya mungkin juga pajak, Samsat, dan lain-lainnya.
Nah, oleh karena itu selain data yang tadi dan juga ada satu studi yang kita lakukan dengan UNPAD dan UI.
Artinya kan tinggal waktu 1 tahun.
And the things that stick with us are things prove and reinforce our pre-existing beliefs. So
Artinya waktu reading script itu pertama kali, Tatiana mungkin yang belum pernah main film horor sebelumnya.
Nah, tahun 2001 ketika mulai tertariklah untuk melihat situasi bagaimana eksploitasi dan kekerasan terhadap anak di Indonesia.
Tapi mungkin lebih ke kalau bisa mencoba dunia perfilman atau karena saya sekolah musical juga mungkin dunia musical kayak gitu.
Dukungan gitu. Nanti koalisi siap.
Satu departemen yang market conduct sendiri.
Dari tahun 2019 kita lihat angkanya berada di 40, ini cukup baik.
Dan untuk lebih lengkapnya saya akan bertanya langsung nih kepada Bapak Hamdan Hamedan melalui sambungan Zoom.
Kemudian Panin Bank ini mengalami koreksi tapi dari level yang atas ya.
Tak ketinggalan saus tomat sebagai kuah dan ditaburi tumbukan kacang tanah.
Kita harus menangani dengan penuh kasih sayang dan kesabaran.
Udah abis itu banyak lah.
Kita lihat pada Agustus 2017, Ahmad Syafi'i yang merupakan Bupati Pamekasan menjadi tersangka suap penghentian penyelidikan dana desa dengan vonis 2 tahun 8 bulan penjara.
Padahal gerejanya umurnya sama dengan Sumpah Pemuda.
Kenapa digoreng lagi, Pak De? Kan sebetulnya jengkolnya udah matang, Pak.
Overall kita tentu punya pertimbangan.
Bisa juga karena gangguan metabolik.
Tapi kenapa tiba-tiba kok ada cedera?
Dan mengatakan bahwasannya kondisi beras.
Memungkinkan sih, sangat memungkinkan.
Tapi di sisi lain, angkot sudah menjadi bagian dari kehidupan warga Bogor.
Ada sapi Bali, ada sapi Sumba, ada sapi di NTT dan lain-lain.
Yang kita awasi adalah market conduct itu untuk.
Jadi hal yang lumrah.
Ini untuk menyikapi pendudukan IDF di Rumah Sakit Indonesia di Gaza.
Jadi karena akses terhadap anak-anak itu jauh lebih besar dan lebih mudah.
Karena itu, ayam jantan diadu hingga salah satunya mati.
Yang sebetulnya semestinya adalah.
Aturan-aturan yang ada dalam konsep penglukatan itu.
Monica Konado, Dwi Ari, Jakarta.
Kalau kita katakan infrastruktur tadi ya, instalasi listrik selalu menjadi momok di negara ini, terutama di lapas.
Apa yang dilakukan dan untuk apa dan kenapa?
Bu Nyai Sinta Nuria Abdurrahman Wahid.
Koko basket tapi nggak serius serius banget.
Katakanlah kita melihat sekarang para pekerja kantor lah.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Nah, pelajarannya adalah bahwa harus secara rutin mengecek.
Apalagi kemudian kalau para pejabat dari Surabaya misalnya datang, ini juga menggunakan banyak sekali mobil rombongan.
Yang saya pikirkan cuma modal mimpi saya sama self confidence aja sih.
Karena data itu tadi yang menjadi problem di mana daerah harus mengumpulkan.
Kita sangat sejuk ya.
Ending balance tahun 2022 ke 2023 itu berapa?
Harapan besar dan tinggi itu kami titipkan.
Budi Gunadi merekomendasikan masker KF94 dan KN95.
Hari Kamis, kereta api cepat Jakarta-Bandung kembali diuji coba.
Maka komitmen-komitmen dari pemerintah ini, dari pelaksana inilah yang membuat saya sangat optimis begitu.
Setelah itu kacang dijemur kembali dan disimpan dalam wadah wadah berbentuk persegi panjang ini.
Virus COVID-19 ini. Artinya perlu ada kajian yang lebih mendalam, lebih komprehensif, lebih hati-hati ya, dan bertahap gitu ya.
Kita madamin api plus hilang kan. Memang butuh waktu bertahun-tahun dan kita juga harus punya.
Tapi ini kalau ngomongin ini apa bisnisnya Kak Arif kayaknya nggak ada beresnya nih, Cen. Dibanding gitu kita ngomongin bisnisnya Kak Arif terus kita ngomongin inilah, ngomongin basket lah. Ini kayaknya lagi hot-hotnya nih, soalnya mau IBL restart nih, Cen.
Menjelang pemilu yang akan datang, pihak oposisi juga telah mengubah sikapnya terhadap dukungan terhadap pemotongan pajak yang dilakukan oleh Partai Buruh.
Termasuk juga Mas Emil Dardak.
Dari ketertarikan gue atas satu postingan yang membahas soal.
Tumis sebentar dan matang.
Sebenarnya banyak loh yang nanya, ada masalah apa sih Mas Eep dengan Pak Jokowi?
Makan konten saya di Skydeck halte Bundaran HI karena fotonya cantik-cantik.
Dalam hal ternyata satu dinas itu bisa dilakukan percepatan, maka ditelepon nanti.
Tapi dalam urusan beras.
Karena ditanya, Bali Aga juga Bali Bule.
Dan gugur itu memproduksi awan panas yang berupa.
Tidak hanya dari sisi.
Waktu sembuhnya itu kita hitungan hari, minggu atau bulan?
Curhat online bisa menjadi wadah meluapkan perasaan demi kondisi mental yang lebih sehat.
Sukses Pak Sumardji untuk teman-teman Garuda Muda.
Hmm, oke, oke, oke. Eh, tapi by the way di lu pas di Gloria itu beasiswa lu berarti?
Ya tau lah, pasti kan sekarang susah juga ya buat semua orang.
Selanjutnya Muhaimin Iskandar, ada total kekayaannya 27,28 miliar, terdiri dari bidang tanah dan bangunan 24,7 miliar.
Bertentangan dengan beberapa stereotip, laki-laki juga terlibat dalam menenun.
Hal ini dikarenakan sebagian besar wajib pajak melaporkan surat pemberitahuan atas pajak.
Nah, ini sesungguhnya yang terjadi pada saat ini dan ini yang membuat kami akhirnya buka suara.
Tak sedikit di antaranya mulai menjajaki karir secara profesional.
Ini gedung perkantoran dan banyak AC dan lain sebagainya dan tidak ada jendela yang terbuka.
Jangan lupa ditutup ya. Tarik, Mang.
Wah, ini saya boleh ikutan nyoba nggak, Pak? Silahkan. Oke.
Nih, kayaknya ekonomi pembangunan kan. Mas Emil itu ekonomi pembangunan spesialisasi ini, Bu, ya.
Kemudian tanam 300 ribu hektar.
The machines on. We barely turn them on. We turn them on only when it's quiet, and only when
Menyebabkan harga gabah juga ikut tinggi.
oke potensi lonjakan masih ada terjadi pertanyaan kita selanjutnya karena kita berbicara mengenai vaksin yang kini berbayar
Tergantung ukuran buah durian.
Pihak Sekolah Dasar Negeri Growong pun mengungkapkan peningkatan layanan internet di desa itu sangat berpengaruh positif terhadap keberlangsungan pendidikan di sekolahnya.
Wouldn't be there at all. They would pick it up maybe 15, 20 minutes later.
Meski telah ditetapkan per 1 Januari lalu, namun hingga tanggal 3 Januari belum ada fasilitas kesehatan.
Passes quickly. But many others are left struggling with symptoms for months afterwards. Para dokter menggambarkan gejala dari long COVID termasuk kelelahan.
Jadi di 2016 kemarin itu yang di Bandung, ya Jawa Tengah mau nggak mau tetap pengen lah mempertahankan lah gitu.
Ini menjadi hal yang cukup luar biasa dan harapannya di tahun 2022 ini.
Terus habis itu kayak serem ya.
Dari sisi pedagang, apa yang menyebabkan kenaikan harga beras di dalam negeri tidak terkendali?
Tapi kemudian setelah masuk tradisi baru, artinya tradisi Majapahit katakan.
Loh, kok halte-halte? Emangnya ada apa nih di halte-halte?
Iya, seharusnya berapa lama? Bingung juga.
Korban Semeru yang kini kesulitan mendapatkan pakan. Ia paham betul bagaimana susah dan
Panas, hot, so hot in here, so hot.
Jadi ini udah dikumpulin hasil risetnya.
Kalau saya bilang selesailah sudah.
Karena kami masyarakat Tenganan sangat-sangat melindungi hutan adatnya.
And you can find your identity again.
Tetapi alat ini sekarang dijadikan sebagai media pembelajaran bagi para santri.
Ini ternyata dibuat oleh masyarakat dan kemudian mereka.
Saya memanen langsung dengan tangan seperti ini.
Apalagi kalau kita jalannya misalnya di taman.
Kalaulah target ini segini dan kemudian sistemnya kita sudah tahu berapa meja, bagaimana antrinya, antusiasmenya.
Itu kedua merupakan kekuatan-kekuatan ini.
Sebetulnya ketika orang lain bercerita bahwa oh di agama kami begini, begini, begini.
Mau punya apa pun kan kesulitan.
Orang tidak punya uang, tidak punya beras gitu loh. Rumput jenis odot dan pakcong yang ditanamnya.
Ya, makanya vaksinasi ini yang harus dikejar.
Pariwisata Kepulauan Derawan sudah menjadi mata pencarian ribuan warga.
Ya tentu kita harus perketat persyaratan mobilitas.
100%. Karena waktu
Kemudian dana kampanye ya yang keluar.
Pupuk juga harus berimbang gitu.
Kita juga nggak mau konsumen nanti sangat kuat gitu.
Terhadap kerja-kerja yang kita lakukan, kita akan terus kerja aja.
Ya Sandi bisa membawa gitu aura politiknya ke P3.
Ya, Cup Sleeve event mungkin masih terdengar kurang familiar ya.
Kami memohon kepada hakim konstitusi yang kami muliakan.
Jadi kita nggak boleh ada cacat tersembunyi.
Jadi dia punya rasa tanggung jawab yang sangat besar untuk bisa menemukan sahabatnya lagi.
Adalah buyer's market kita nyebutnya.
Cuma si Vincent tahu si Sungging.
Itu bukan SEA Games lagi.
Pengalamannya apakah selalu menepati janjinya atau tidak.
Jadi kuncinya harus tahu proyeksi.
Paling sering terjadi gitu.
Di mana ada Gus Dur,
Mental juga akan mempengaruhi efek positif kepada mental kita.
Sapaannya cukup lama gitu.
Bahan bahannya segar dan bumbu yang digunakan pun meresap.
Melalui berbagai saluran media.

Saya menemui Muhammad Juhri.
Senang melihat potongan pajak dilaksanakan dan anggapan bahwa hambatan tersebut.
Padahal banyak sekali manfaat yang bisa didapat hanya dengan berjalan kaki.
Dia ada masalah di ligamen atau putus ligamen.
Belakangan ini ular berbagai jenis kembali marak masuk permukiman di sejumlah daerah.
Dampaknya tetap sama, yakni distorsi realitas yang dapat mempengaruhi opini.
Ala-ala Jepang, Korea gitu ya, ala Asia gitulah.
Hari ini tidak bisa dipisahkan dari kepentingan politik pada nanti 2024, Mas Adi.
Aktivitas fisik dan olahraga di sela-sela.
Ada banyak perbedaan dalam pengoperasian KA cepat dengan kereta konvensional.
Oh. Emang kalau Oke. Pindahnya lah, pindahnya mepet.
Ya, Ferdi, kalau terjebak di pemukiman, saya mendapatkan konfirmasi.
Adalah serangan terhadap ya kedaulatan Iran.
Disebut demikian bukan tanpa sebab, tapi karena desainnya menyerupai kapal pinisi.
Ada dari PSBB, ada PSBB 1, 2, 3, ada PPKM darurat.
Terima kasih untuk perbincangan pagi hari ini.
Nah, kalau itu nanti tidak selesai sampai
Berdasarkan keterangan petugas, terdapat sekitar
Kita karena menganggap itu saudara, kemarin satu hari sebelum Hari Raya Idul Fitri kami.
Kalau Kak Arif ngomong gini tuh gue inget Kaleb waktu nangis, waktu juara tahun lalu tuh Kaleb tuh nangis.
Wah, ini kalau yang benar-benar baru nyoba nih harus sangat hati-hati nih.
Pak Hamid, kalau tadi dikatakan sebenarnya perlu ada konsep.
Kemandirian pangan dan juga ketahanan pangan.
Terus dijanjiin kelas 2 boleh ikut basket.
Tapi terus akhirnya tahun ketiga, balik lagi emang kalau waktu Tuhan,
Pengunjung harus rela antri berjam-jam untuk mendapatkan giliran menikmati sate ini.
Jadi kita juga masih kadang-kadang kalau pengen inget, pengen makan.
Seikat daun pandan ini akan menentukan kegagahan para lelaki di Desa Adat Tenganan Pegringsingan dalam Perang Pandan.
Kita tahun depan masih ada apa enggak gitu aja. Oke.
Apakah Indonesia sudah siap dengan itu?
Aku juga 25, 26, 27 kayaknya udah enggak lah.
Ini yang selalu kita sampaikan kepada masyarakat.
Lutut yang depan, bukan lutut di tempurung di depan yang ada ototnya di tengahnya.
Jadi sebenarnya kan mengambil alih bagian-bagian yang sangat krusial.
Bimbingan teknis pengisian SPT.
Nah, sejak itulah saya di spotlight oleh seluruh majalah kan.
Makanya ketika semakin modern.
Konsumen atas nama lembaga yayasan konsumen kita juga menyarankan untuk tidak melakukan.
Kalau untuk ring satu minggu ini udah stabil.
Dan apalagi sekarang ini di Indonesia.
Ini yang membuat puluhan warga yang mencari keluarga mereka yang masih terjebak di antara material vulkanik ini kemudian berhamburan lari.
Ada statistiknya siapa yang melaporkannya, kasusnya biasanya berbentuk apa?
Makin meningkatkan atau makin mempertebal perisai kita.
Kadang-kadang Anda bahkan dapat mengidentifikasi senimannya dengan melihat dasar tenunannya.
Harus menggunakan kapal untuk menjangkau warga di daerah pesisir.
Udah 5 bulan lalu, sekitaran 5 bulan lalu udah balik ke Bali.
Kalau pemerintah menanggapi dalam catatan itu datanya.
Gak tau gue udah lama itu dia kayaknya.
Diketahui kalau kemudian vaksin ketiganya itu berbeda, maka didapatkan efikasi yang lebih besar, yaitu 61 sampai 91%.
Bahwa mempertahankan tingkat keintiman emosional.
Negara harusnya kembali kepada perlindungan hak konstitusi.
Kan kalau MRI, waktu USG cuma bilangnya, oh ada cairannya, ada cairannya, ada cairannya gitu doang.
There is a common goal here. There is a
Karena kondisi perekonomian terutama masyarakat bawah dan juga UKM.
Tentang posisi PAN di dalam dukungannya terhadap Pak Prabowo.
Dan saya kan bukan juru bicara Sekjen PD Perjuangan.
Bu Nadia, sebelum kita berbicara mengenai masalah vaksin, kita berbicara mengenai kasus aktif untuk COVID-19 sendiri.
Dan kalau di tempat fasilitas secara umum yang lain, tentunya tadi sudah disampaikan juga fasilitas umum transportasi publik, subway, walaupun kita memiliki di Seoul ada beberapa line utama gitu.
Solusi yang tepat yang balik lagi jangka waktunya bakal lumayan panjang.
Undang-undang mengenai Housing Australia Future Fund.
Ia dilantik pada Januari 2018 silam.
Nah, khusus untuk tadi berdasarkan market.
Kecuali Singapura ya, Singapura itu punya pedestrian yang cukup lebar.
Akhirnya kenapa aku memutuskan buat nunda kuliah setahun?
Juru bicara IDF menuduh bahwa Rumah Sakit Indonesia itu menjadi markasnya Hamas.
Artinya akan melibatkan berbagai macam pihak yang potensi terdampaknya jauh lebih besar.
Udah di atas setahun dan sudah bisa diolah menjadi kursi untuk kita duduk.
Dengan pemerintahan atau pembantunya nanti.
Ataupun fitur-fitur pengaduan yang ada di laman-laman resmi Kemdikbud.
Larangan ini untuk melindungi penduduk Montana dari dugaan pengumpulan data oleh intelijen Tiongkok.
Dan itu akan memberikan efek juga ke otak.
Yaitu Sumut dan Sumsel. Sumsel, ya.
kalau untuk ketinggian kira kira sebenarnya saya tidak mengalami secara langsung ya karena di sini tidak terdapat kondisi yang berbeda
Ternyata belum selesai, saya masih harus mengantarnya ke pelanggan. Kurang dulu ya.
Nah, jadi tetap bahwa tentu kita tidak menginginkan ya peningkatan kasus.
Dan kalau Sinar Garut Akjan itu alhamdulillah ini usaha saya sendiri, berawal mulanya dari tahun
Meski demikian, omset perharinya mencapai 7 juta rupiah.
Saya lihat tuh pertama Marcelino nangis, aduh mati anaknya lagi.
Kan Bapak. Jadi bagaimana waktu itu Bapak mendobrak Pak Jokowi untuk membuat itu gazebo-gazebo itu dalam waktu sangat dekat itu bagaimana cara?
Kalau kita review lagi ternyata ini mungkin adalah buah dari.
Environment lingkungan yang melingkupi.
Tetapi kami punya catatan.
Bagaimana kemudian kondisi geopolitiknya?
Karena Nafas sudah disupport beberapa scientist di seluruh dunia dari atmospheric science, dari indoor science juga.
Sabung ayam di desa ini tak seperti permainan adu ayam pada umumnya.
Selain memerlukan keberanian kepala daerah,
Karena kan rokok bukan hanya buat dirinya.
Sementara mungkin kalau jenis vaksin yang masih merupakan produksi atau diproduksi di luar negeri ya, itu mungkin masih membutuhkan waktu untuk proses pendaftaran di Badan POM-nya.
Tata kemarin terakhir main pas banget lagi juara dua.
Bisa juga orang itu ada kecenderungan mereka melakukan curhat online untuk mendapatkan jawaban yang respon yang cepat gitu.
Orang dikasih sesuatu supaya patuh.
Akhirnya mereka akan berupaya untuk mewujudkannya dalam dunia nyata.
Tasya yang merupakan penerus pemilik usaha kue.
Aku sama Yesaya, aku sempet satu sekolah juga sama Yesaya.
Apalagi tadi di wawancara disebutkan perjalanan ke depan masih panjang.
Kemudian juga mereka frustasi juga karena pelaku malah tidak bisa.
Masuk ke CLS Junior kan pasti kan.
Jadi cukup masyarakat membawa KTP-nya saja ya ke loket-loket pelayanan kami.
Terus mungkin kita bergeser ke polling berikutnya.
Abis itu karirnya tenggelam.
Kalau barang panas lewat di dekat kita kan kita.
Korban tidak pernah sedetik pun berhenti menuntut pertanggungjawaban itu.
Sebenarnya kalau pedagang di sini nggak pakai.
Lalu kemudian ya peta berubah-ubah, namanya dinamis ya, sampai dengan titik akhir kemarin ya itulah yang terjadi gitu kira-kira.
Lebih hemat bisa 20% per meter atau totally ya 20%.
Kenapa? Karena begitu anak dijadikan objek seks komersial.
Menjadi penyebab kita hilangnya pahala puasa.
Kejuaraan Piala Presiden Esport 2022.
Tahun 2021 surplusnya kurang lebih sama.
Nah, bentuk-bentuknya itu berbeda-beda.
Sehingga perlu orang-orang pinter, orang-orang cerdas gitu ya.
Harus urusan agama pokoknya gitu. Harus satu. Ah, ah.
Karena dia didukung oleh ya empat tulang dengan tujuh ligamen yang sangat kuat sebenarnya.
Mengawinkan sepeda motor dan juga baknya, becaknya menjadi satu, menjadi bentor, itu biasanya dibutuhkan.
Kita berharap nanti kita akan berkomunikasi terus, berdiskusi dengan banyak ekosistem dan pemangku kepentingan.
Survei rapor trotoar di Indonesia yang dilakukan oleh Koalisi Pejalan Kaki.
Naik kereta api ini karena menurut saya tingkat suara, kekedapan suara, kemudian tadi kegoyangannya dan sebagainya itu betul-betul tadi sangat bagus.
Yang sudah menyampaikan SPT tahunannya untuk tahun pajak 2020.
Melainkan dari luar kota, khususnya dari Jakarta.
Atau sebagai tumbuhan pemula di suatu kawasan yang tidak ada hutan.
Bagaimana sensasinya dan berapa lama waktu tempuhnya?
Asik juga ternyata nongkrong di halte, serasa lagi di rooftop cafe kekinian.
Kalau kita udah jadi salah satu bagian dari timnas basket ya.
Kemudian bunga kita spreadnya sangat tipis ya.
Yang tentu kami lakukan ini.
Pemerintah juga menyediakan layanan hotline di 159.
Ya, terutama lapas-lapas yang sudah berumur 30 tahun ke atas.
Kemudian ketemu dengan teman-teman penggemar fotografi, ini lagi belajar fotografi katanya.
Ketua Bawaslu Rahmat Baja menyatakan bentuk pengawasan yang akan dijalankan pihaknya.
Partai yang digawangi putra bungsu Presiden Joko Widodo.
Yang kedua, saya tidak akan bicara panjang karena perjalanan ke depan masih panjang.
Kemudian kalau yang di hilir namanya HET.
Sementara untuk wajib pajak badan akan dikenakan denda 1 juta rupiah.
Yang jelas lega ya, lega, campur tuh bangga, lega, terharu juga. Malu kalau pengen nangis tapi malu ya, nggak keras.
Segeralah pergi ke rumah sakit terdekat untuk mendapatkan serum anti bisa ular.
Bacang ini merupakan makanan yang terbuat dari beras ketan yang dibungkus menggunakan daun pisang dan dibentuk kerucut serta diikat dengan tali rafia.
Harusnya kan mereka dipulihkan, disembuhkan, baru menjalani hukuman.
Jadi persentasenya kami tidak memiliki catatan yang akurat soal itu.
An article, a fact check article.
Untung gue gak ikut ya.
Kayaknya bukan keputusan yang bijak kalau melahirkan anak ya.
Dia kayak detox gitu kan buat pencernaan.
Kita kan tahu bahwa ini adalah momentum bagi Lebaran 2023 untuk pertumbuhan ekonominya nih.
Nah, ini jawabannya singkat karena waktu yang sangat sempit.
Dalam hal ini kan kita, masyarakat kita.
Selebrasi yang paling heboh yang pernah dibuat tuh kayak gimana?
Seperti pemain ke-12-nya Qatar.
Tetapi lokasi kebakaran tidak dilakukan penataan secara total.
Lalalala data pejabat banyak deh.
Sehingga secara ini secara alamiah akan gugur.
Mulai dari Rp52.000 hingga Rp60.000.
Bukan hanya karena wanginya saja, tapi rasanya yang menjadi daya tarik.
Dari tadi diam aja nih yang tengah nih.
Anda bersama SBS Bahasa Indonesia.
Menambah parah karena kalau kita lihat dari faktor meteorologi sama atmosfer, misalnya dari hujan dibandingkan angin, anginnya lebih pengaruh untuk bisa.
Bagaimana dengan negara-negara yang terafiliasi secara regional?
Belum lagi membunuh misalnya.
Kemudian trotoar yang tadi juga diberitakan oleh CNN dan berbagai media massa yang lain.
Albi Pratama, Baramaestro, Jakarta.
Sorry ya, gue kan gak pernah pakai tapping-tappingan gitu ya. Itu kalau pakai tapping gitu tuh apa maksudnya biar lu nggak kena, biar apa sih tujuannya pakai tapping tuh?
Ya, memang saya lihat juga orang indigenous sendiri yang pada pihak no, seperti Jacinta Price.
Memang beberapa kementerian lembaga.
Ya, sehingga kita menjadi tetap dalam arti gini.
Lakukan sesuatu sebagai kepala negara.
Badan Pangan Nasional ini persisnya apa dan dibentuk untuk apa dan kenapa ya kira-kira?
Burung beo, belibis, burung merak, dan makau.
Apa sih Pak yang kira-kira bisa dilakukan oleh Kemenpora?
Selanjutnya, espresso tersebut diolah menjadi bentuk gel.
Aku ngadu nih ya ke OJK gitu.
Apakah dia menyerap oksigen.
Sayuran organik dipercaya memiliki manfaat baik untuk tubuh karena pada proses penanamannya minim menggunakan bahan kimia.
Baik, Pak Budi, ini yang terakhir Pak, mungkin terkait dengan tadi Anda sebutkan transformasi digital.
Atau kelompok-kelompok misalnya apa namanya Asia.
Perjuangannya lebih besar kalau misalnya melahirkan anak ke sini terus anaknya harus tumbuh besar.
Kalau produksinya itu mencukupi, mencukupinya sampai kapan?
Mungkin Tatiana bisa lebih kasih apa spoiler sedikit.
Makanya saya mendukung PSSI melakukan protes.
Itu jadi tahun pertamaku yang hadiahnya adalah satu tim juara nasionalnya itu ke Amerika.
Dampaknya dirasakan warga Rusun Marunda di Cilincing, Jakarta Utara.
Tapi kalau di lingkungan masyarakat yang terjadi kan bukan seperti itu.
Pastikan seluruh bagian kulit sapi bersih sempurna.
Jadi total ada 250 orang yang sudah di tracing.

Juga negara negara menghentikan ekspor ke luar negeri.
Itu satu hal yang bikin saya iri sih.
Itu pabrik-pabrik yang luar biasa.
Feedbacknya adalah si pemerintahan eksekutif di daerah itu meminta ke koalisi pejalan kaki menyurati mereka.
Strategi kan untuk yang pertama itu dari daya tahan tubuh dulu nih, karena terjadinya penyakit.
Terus selain Untar ada apa lagi sih?
Rokok memang kita lihat itu hubungannya ke kanker paru, ke PPOK.
Pak Izi, ini challenge buat pemerintah ya.
Kelompok kecil-kecilnya itu pasti ada.
Pak, kalau kira-kira sekarang ini ya, sebuah negara yang melakukan tindakannya, apa pun itu,
Adanya kemungkinan pandemi COVID-19 menjadi endemi membuat beban tenaga kesehatan dan rumah sakit masih berlangsung cukup lama.
Banyak penyebab kenapa proyek properti tersebut bisa terbengkalai.
Yang penting kita tidak mengalami kebocoran ya kalau di kontainer.
Nah, setelah satu minggu barulah nanti si kacang kedelai yang sudah kering itu akan digiling.
Yang tahun pertama makanya lu gak ke ini ya, gak masuk camp ya?
Mengatakan street food ini sebagai camilan favoritnya.
Sehingga masyarakat setelah 2 minggu kembali lagi ke tempat lokasi.
Yang 3 probable Manado itu sudah keluar hasilnya dan itu hasilnya negatif, bukan Omikron.
Di sebuah acara televisi, Ruben mengaku hasil pemindaian otak menunjukkan bintik hitam di otaknya.
Kalau yang hijau ya hijau hanya mengeluarkan warna.
Karena adonan akan menjadi basi dengan ciri berbau serta berbuih.
Fansnya di Jakarta yang menikmati kepiawaian daripada Dita.
Ya setidaknya ini Mbak Eva, kalau kemarin awalnya kan seluruh data dari pusat.
Tingkat keterisian ruang ICU kini menjadi 15% dan ruang isolasi biasa menjadi 10%.
Taruhlah ya 4 sampai dengan 6 jam atau mungkin 7 jam.
Sebagian jadi batu, sebagian masih setengah encer, setengah beku gitu.
Dan yang kalah ini akan diolah sebagai persembahan dalam ritual upacara Usah Besamba.
Maksudnya ke Bandung tuh kenapa tuh?
Itu terminologi atau istilah dipercepat itu juga kurang pas ya.
Menurut Nabil, membangun rumah kontainer bisa menghemat biaya hingga 20% dari bangunan konvensional.
Lembaga-lembaga pemulihan juga terbatas.
Memang kita harus akui negara ini belum bisa memenuhi seluruh kebutuhan lapas yang nyaman.
Situation and there's a lot of misinformation and disinformation around that.
Lah gitu. Ya, kalau anak itu kan masuk salah satu kelompok rentan. Dari kelompok rentan ibu hamil, lansia, dan orang-orang dengan penyakit kronik.
Bagi orang Surabaya, kuliner ini memang sudah dikenal.
Kacang kedelai yang sudah kering kemudian akan dimasukkan ke dalam satu wadah seperti ini untuk difermentasi.
Mungkin Anda bisa memberikan gambaran terkait dengan berapa angka ataupun nominal.
Jadi betul-betul orang yang berada di dalam area publik, di dalam transportasi umum adalah orang-orang yang aman.
Maupun Peduli Lindungi tidak dijalankan secara standar.
Memiliki kalori lebih rendah, sehingga buah sukun sangat cocok untuk orang yang sedang.
AC container di dalam kamar nih ya.
Oleh 200 sampai 250.
Saat mantra dibacakan, seketika saya berteriak.
Kita kembali ke sini, ke negara kita.
Belum menjadi perhatian serius.
Bagi warga yang mungkin ingin menggunakan Starlink ini, Pak?
Anak kita mah nggak akan pernah bersalah.
Lapangan 3 bagus-bagus gitu kan ya.
Dalam semua aspek, baik aspek politik, ekonomi, keuangan, aspek apa saja.
Bang Idam, tadi sudah disampaikan ya oleh Wakil Ketua Komisi 2.
Yang kuat dan anti lapuk.
Itu bisa saja anggapan itu benar.
Melukat adalah ritual pembersihan diri secara rohani.
Ya, semoga kita dapat duit ya, Chen.
Iya, itulah yang kemudian menyebabkan sejumlah orang ini masih terus dicari ya, masih dalam keadaan hilang.
Di mana kenaikan ini juga harus dipikirkan dampaknya ekonomi dan sosial bagi masyarakat.
Keduanya sama-sama menggunakan helm untuk dual purpose.
Untuk bisa memudahkan penggunanya mengatur pengereman di sejumlah medan jalan.
Menurut Kepala Badan Pusat Statistik Provinsi Jawa Timur Dadang Hardiwan,
Jadi ruang mereka menunggu kurang lebih 30 menit pasca divaksin.
Nah, menurut World Health Organization 64 itu sudah 12-13 kali lipat.
Saya yakin kok lawan Australia masih bisa melawan.
Iya cabang. Gloria satu, Gloria 2 gitu. Oh,
Ya Pak, bahwasanya memang kita harus menyesuaikan.
Nah, untuk saat ini tapi masih kurang tapi Bu ya.
Saya rasa saya mengucapkan selamat kepada Pak Ganjar dan Pak Prabowo.
Lalu seperti apa langkah solutif yang paling sederhana bisa dilakukan?
Apakah itu polusi, bakteri, virus.
Jangan lupa untuk memeriksa kondisinya dan riwayat pemakaiannya.
Jadi ini memang kita wakafkan untuk masyarakat sekitarnya.
Kalau Jokowi berpikir seperti itu.
Dan disarankan untuk mengungsi ke tempat-tempat fasilitas publik yang disediakan.
Karena harganya sudah tidak masuk akal.
Membeli paket catering isoman dikarenakan kepraktisannya. Tapi ya nggak setiap hari juga.
Dan dibawakan oleh Tia Arda untuk SBS Indonesian.
Antrean pasien di IGD pun menurun.
Setelah menjadi adonan seperti ini, tiba saatnya mencetak satu persatu kue egg roll.
Dan juga satu lagi juga yang agak ini aku masih belajar terus, itu adalah kalau jadi.
Nabila Putri, Fajar Ahmad, Citayam, Depok, Jawa Barat.
Misalnya proyek Taman Ismail Marzuki.
Jadi dia akan kemudian metabolisme tubuh kita aja sih.
Tapi latihan tetap kayak latihan kita tuh dibagi 3 sesi, sempet 3 sesi gitu.
Tetapi kalau sekali lagi.
Kami akan kembali dengan narasumber lainnya.
Dengan pertama melihat kinerja Pak Prabowo sebagai menteri yang baik, ya.
Tapi April, Mei proyeksi BPN.
Agar lebih segar, buah sukun yang sudah matang seperti ini ditambah dengan aroma jeruk nipis dan sedikit susu.
Di mana kita lihat dari 11 tersebut, 9 kasus itu merupakan sampel yang dikirimkan dari pintu masuk kita yang darat.
Harus mematuhi semua aturan yang ada karena seperti kita baru belajar berjalan ya.
Kalau takut efek samping nanti kita jelaskan.
Kita melakukan pengawasan terhadap kepatuhan dari para crazy rich ya.
Nah, yang kedua kita harus sesuaikan ukurannya air purifier kepada ukuran kamar.
Berarti udah terikat dari CLS dulu ya?
Yang penting kita cintai diri kita sebagai orang Indonesia.
Definisi dari kemandirian, ketahanan, kedaulatan dari kacamata Kepala Badan Pangan Nasional itu seperti apa?
Menurut Pak Afrans, pembuatan tauco memakan waktu panjang.
Bulan Wisnu di CLS, gue masuk ke CLS.
Kerupuknya memang ringan pemirsa, tapi gerobaknya hahaha lain cerita.
Misalnya seperti kasus Sintang ya yang.
Di Bandung udah pada latihan sih, cuma nggak tahu tuh DBL jadi atau enggak tuh.
Gue ngerasainnya bukan di daerah Jawa sih.
Oke, tapi pasti imbauan terus diberikan oleh KBRI dan pemerintah Korea Selatan secara umum.
Suara pemilu legislatif masuk mencapai 65,84% dan PSI mendapat 3,13% suara.
Jadi itu hal yang pertama.
Bahkan kalau per kemarin juga ada salah satu pemain kita yang masuk.
Pan ini dengan kondisi yang sekarang.
Kalau kita merefer ke BPS,
Namun di atas semua itu sebenarnya hal yang kemudian.
Di mana kendaraan-kendaraan pribadi yang terpilih secara acak akan langsung diarahkan menuju posko di mana saya berada saat ini.
Mr. Noujaim mengatakan pria sering kali merasa terjebak oleh nilai-nilai budaya.
Di nomor 1300 78 9978 untuk mendapatkan dukungan konseling gratis 24 jam sehari.
Bahwa harus melakukan pemantauan juga terhadap Crazy Rich.
Tak jauh dari Masjid Hidayatullah, ada Vihara Hok Tek Cheng Sin.
Dari Ketua KPU dan juga komisioner lainnya.
Terutama soal identitas, sehingga proses pencarian akan lebih maksimal.
Kembali lagi kan kalau pelatih kan sebenarnya selera juga sih ya.
Kemudian vaksinnya juga harganya juga dilepas sesuai dengan pasar.
Manis juga, ada pahitnya sedikit.
Tapi SDM juga harus dilatih gitu loh.
Sehingga beliau itu, orang-orang itu adalah orang yang memang nenek moyangnya berasal dari Bali itu sendiri.
Dan lebih nyaman aja kalau sholat.
Tito juga melantik tiga pejabat gubernur tiga provinsi baru tersebut.
Jadi untuk decision dokter yang memang harus cepat dengan pelayanan PCR yang lamanya itu 6 jam.
Dulu sempet mau main ini, Porda gitu.
Indonesia, nggak akan hilang gitu kan.
Ya, untuk bisa menurunkan angka kekerasan seksual pada anak di masa depan.
Biasanya ada 10 helai daun pandan dalam satu ikat.
Dan dari sewaktu itu kita lihat bahwa dengan adanya perbatasan itu tidak selalu berdampak kepada polusi udara.
Kalau ternyata Pak Jokowi jadi ketua umum Partai Golkar, ya jelas pengaruhnya akan sangat.
Kulit sapi direbus di air mendidih sampai berwarna kekuningan dan mengeras.
Pasar toko buku perlahan akan menciut.
Jadi dari sisi anggaran.
Kayak misalnya lu main kalau misalnya di seri ini aja, kalau si Tirsa gitu soalnya katanya.
Bocor oleh karyawannya misalnya.
Sekarang trennya naik lagi nih.
Terus dicampur dengan buah dan jelly yang ada di mangkok ini, rasanya jadi semakin unik.
Potong kulit menjadi seukuran dadu.
Kemudian diperlakukan tidak benar.
Gitu. Ya. Kayak seakan-akan mereka tuh.
Dan menandakan berakhirnya 5 tahun menjabat sebagai Gubernur DKI Jakarta.
Demonstrasi tadi untuk mendesak.
Bukan akomodir semua kekuatan politik pendukung pemerintah.
Salah satu hal tentang semua masalah yang terkait dengan polusi udara itu di luar regulasi kita perlu inovasi juga.
Apakah menurut penilaian beliau-beliau sebagai orang Italia?
Nah, ini konsepsi dua hal yang berpasangan tapi berlawanan.
Dan tadi dalam rapat dengar pendapat di DPR kami menyampaikan hal tersebut.
Ya Pak, ini harganya melonjak terus ya, kebutuhan dari sayur mayur terutama cabai selain beras.
Tidaklah sebagai pejabat karir.
Pada posisi seperti inilah.
Gue ke Surabaya tuh masuk ke Ubaya karena gue di CLS.
Itu kan nggak ada tentang itu. Kemarin di Tangsel itu karena ada senjata tajam, maka kemudian jadi prosesnya cepat gitu.
Namun ternyata rambut putih atau sering disebut dengan uban tidak hanya disebabkan faktor usia saja.
Jangan ke mana mana dulu, Insight with Desi Anwar akan kembali sesaat lagi.
Bukan hanya makanan tapi juga pakaian, kemudian pembalut wanita.
Mereka sepakat dengan ada catatan.
Dan silakan kalau misalnya ada hal-hal yang.
Meyakinkan bahwa gaya arsitektur.
Supermoto yang mengedepankan performa motor untuk kecepatan tinggi di lintasan beraspal.
Yang ikut menyambut kedatangan presiden ke Korea?
Pada April dan Desember 2018 menjadi tersangka gratifikasi pembangunan tower dan TPPU.
Pasti butuh dukungan anggaran yang besar.
Di dalam politik itu kan yang dikatakan tidak mungkin kan tidak ada, Pak. Ya.
Mengenai stok tadi Bapak mengklaim.

Apa nekat ya, Sen ya orangnya ya?
Nih kalau ada yang nanya kenapa harus dikasihin minyak.
Apa namanya, kelompok ultranasionalis juga meningkat.
Untuk mikirin masa tuanya nanti gimana.
Inggris sendiri dengan jumlah kasus yang cukup tinggi.
Terus F1 di Danau Toba.
Kalau hujan saya udah bawa payung, ya kan?
Karena saya ingin data ini kan kita harus pahami juga.
Atau justru ada yang harus lebih difokuskan oleh pemerintah?
Dari ritual pembersihan, memurnikan diri dengan ketulusan hati.
Mulai itu dari PLN kalau nggak salah.
Bukan baru yang dapat diimpor sesuai dengan peraturan pemerintah nomor 29 tahun 2021 dan Permendag.
Tapi dengan beberapa persyaratan juga yang sekiranya itu tidak merugikan bangsa Indonesia.
Memang belum mencukupi untuk memberikan pelayanan terbaik dari lapas-lapas yang ada.
Dan kalau mereka menjadi korban kekerasan seksual, saluran yang kami berikan juga ada.
Di dalam pemenuhan kewajiban di bidang perpajakan.
Itu di Bandung juga tuh, di Vano Carlo tuh.
Tetapi dengan keterbatasan ini tidak pernah dilatih.
Ini desain yang dibuat oleh Nafas Indonesia.
Terus dengan sekarang jadi ketambahan beban satu lagi ngurus bayi.
Terus kayak biasa nih kalau dari desa gitu.
Selain itu terdapat pula fasilitas dining car, fasilitas untuk difabel, charging port,
Guru apa dan pada saat itu tugasnya mendampingi para siswa yang menjadi korban untuk mengikuti perpisahan begitu ya, Pak?
Makanya kenapa Pak RT bersama warga gitu kan.
Di salah satu bagian kulit sapi ini.
Atas tewasnya 41 orang.
Oke, seluruh bambu yang kita perlukan sudah diambil.

Maka hakim bisa saja menetapkan juga subsidiar kurungan kepada si terdakwa.
Nanti yang diomongin bukan mau vaksin, nanti yang diomongin sanksi apa. Jadi malah geger semuanya nanti soal itu.
Kita hire untuk apa namanya, mystery shopper.
Di Indonesia dengan segala catatannya menurut hemat saya.
Sekali lagi terima kasih.
Memang itu tidak related directly.
Tapi ya nggak dapet privilege, nggak ada kesempatan buat dapetin itu gitu.
Masih cukup muda dengan prestasinya baik di KBRI ini.
Ya, well, kita harus sadar kalau di dunia ini nggak semua hal bisa kita kontrol, men.
Yang seharusnya berperan sebagai jenderal benteng pertahanan terakhir.
Setelah proses panjang, tiba waktunya saya menikmati kerupuk kulit.
Dan bisa saja nanti molor lagi.
Meski memberikan banyak manfaat bagi tubuh,
Jadi di kepala tuh udah wah kalah nih gitu. Udah lah.
Jika permainan memanas, mereka akan dilerai.
Apabila kita tidak bisa menjangkau pangan.
And to be able to share their feelings with people who matter.
Namun makanan itu tidak pernah diambil untuk diantar dari restoran.
I'll be like, wow, it's happening. Probably I will get humble a little bit, but I will slap.
Seperti ini nih, panen raya.
Ingat, hidup bukan perlombaan, setiap orang memiliki jalannya masing-masing.
Pak, terima kasih banyak Pak waktunya Pak. Nah ini kan biasanya setelah merayakan Hari Raya Idul Fitri.
Tapi ini juga tidak berlaku untuk semua orang seperti itu.
Yang selama ini dianggap tengah menuntut ilmu di kota Bandung.
Terus kayak ya antisipasi semua biar nggak meledak sih.
Untuk konteks SDI tadi.
Heeh, yang waktu kelas 10 cuma nominasi.
Jadi harapan kami setelah kami menguasai cara mengoperasikannya, kami akan berlatih secara mentality dengan praktek langsung di EMU yang sebenarnya.
Suara pasien merintih kesakitan dan meminta pertolongan.
Anda orang Maluku jangan suka-suka ngomongin bahasa Cina ya Anda.
Macam-macam alasan kenapa orang mau child free.
Selain itu, semakin lama tauco juga akan semakin enak.
Ingat, mencegah lebih baik daripada mengobati.
Kalau ini dikembalikan pada minimnya anggaran.
Saya rasa sirkulusnya itu lebih 7 atau 10 tahun.
Mendapatkan kenaikan pangkat terus ini.
Instruktur akan memberikan perlengkapan yang dibutuhkan.
Bahwa pemilih-pemilih ke depannya itu kan.
Di Jawa Timur, terutama kiai-kiai ya. Apa.
Persiapan yang paling besar sih kita bakalan ikut ISA Games di El Salvador.
Kalau kita bandingkan dengan negara-negara maju.
Ia berencana untuk terus mondok mendalami agama Islam di tempat ini.
Adalah eskalasi atau tensi yang kemudian meningkat dalam beberapa waktu terakhir ini.
Dalam terkait Anies sendiri.
Bukan saja di luar ruangan, tapi ternyata di dalam ruangan juga.
Bisa jadi dia bisa tapi tidak mau.
Begitu juga ada yang menafsirkan ini sebagai kami.
Sosok cakep, cantik, ganteng.
Bagaimana kemudian mempercayakan ini ke publik lagi?
Kadang-kadang kan film horor itu dianaktirikan gitu ya, kayak kesannya, oh ini film horor gitu.
Mereka mengusungnya melintasi traktak menuju tempat penyimpanan peti jenazah.
Cukup murah meriah loh.
Dan atau jasa telekomunikasi sesuai izin penyelenggaraan telekomunikasi yang ditetapkan.
Aduh, boleh geser, Pak? Aduh. Ini.
Di sisi lain, sebagai produsen CPO terbesar dunia, pemerintah harus mempertimbangkan penugasan BUMN pangan untuk memastikan.
Gitu. Nah, ini yang jadi masalah gitu.
Sebagai perbandingan, warga Inggris berjalan lebih dari 5.000 langkah setiap hari.
Dari segi desainnya, desain kain geringsing.
Ini bagaimana Bu Nadia melihat soal di satu sisi varian Omicron sudah ditemukan.
Sensor terdekatnya di Mampang Prapatan.
Jadi saya sebut aja misalnya bank, ya kan.
Pikiran kita tertutup dengan kelompok yang berbeda agama.
Mereka jemput dan langsung mengikuti misa requiem untuk almarhumah Sri Ratu.
Misalnya sama ketika kita mau menetapkan pelaksanaan pemilu 2024 yang lalu.
Dalam pilpres kali ini ada super kontestan.
Taruhlah tadi Bung Sofyan menyebut ke ini ya, institusi pendidikan, pesantren dan lain sebagainya.
Soalnya jarang sih kayaknya kalau beasiswa basket gitu di smp.
Jadi kalau kita melihat memang dalam 2-3 minggu ke depan itu masih mungkin ada penambahan kasus dan dia akan menurun pada minggu ketiga.
Dokter spesialis di Indonesia itu.
Contoh, kalau di pasar modal misalnya kan.
Jadi nanti ini dipotong satu-satu untuk dimasukkan ke bagian tepi-tepinya.
Terus yang kedua juga harus antisipasi soal overcrowding gitu loh.
Kedua, saya cenderung berbicara teknis ini.
Karena kita tidak mau masyarakat kita.
Jadi saya juga nggak tahu seperti apa tadi kata Bapak sebelumnya.
Nggak perlu dimasukkan di dalam kalender negara supaya merah gitu.
Kami juga mengharapkan kepada teman-teman kita yang ada di Gaza untuk bisa melakukan terbaik bagi warga Gaza.
Namun hal tersebut tidak mengurangi kemeriahan karena dari informasi yang saya dapatkan.
Di tingkat birokrat yang.
Si jemaat ini diserang.
Jadi sekarang ya dari sisi awarenessnya tinggi. Kita berharap juga ini bukan cuma jadi tren satu bulan 2 bulan and.
Misalnya OTP, nggak hati-hati.
Cina, Inggris, dan Prancis.
Nantinya kulit akan dipasang di rangka beduk.
Nah, kalau liganya baik, akhirnya apa?
Sebelumnya, pria asal Bekasi ini sudah mendapat pelatihan secara teori di Madiun, Jawa Timur selama 6 bulan.
Kenapa biasanya? Apa yang menjadi?
Di mana negara makin maju, di mana grooming itu berkembang lebih pesat.
Harga rendah sehingga banyak terjadi transaksi penjualan gitu ya.
Yang menunjukkan gaya hidup mewah di media sosial.
Pak Prabowo mengalahkan Pak Jokowi.
Kalau tadi dalam rapat dengar pendapat ketua kami menyampaikan dua opsi, itu tentunya dalam rangka mengakomodir dinamika pendapat umum ya.
Of the federal government, every single
Sebenarnya kalau orang usia tua itu harusnya jalan.
Bisa menopang teman teman yang bekerja di belakangnya.
Untuk sementara ini yang saya dapatkan bantuan itu baru susu, popok, lalu baju itu buat bayi.
Apakah kemudian Anda juga akan melihat nanti dengan momentum atau dengan mangkatnya Ratu Elizabeth II?
Namun belakangan ini kasus kekerasan terhadap anak sering terjadi, baik berupa fisik, seksual, hingga pengabaian terhadap anak.
Yang kami launching di 22 Januari kemarin pas Hari Pejalan Kaki Nasional.
Tapi juga mengevaluasi kinerja mereka.
Dan disebut akan segera bergabung dengan partai tersebut.
Jus sukun harus dibuat dari sukun yang matang pohon.
Lu pindah-pindah juga SMP.
Ya kan? Bahkan di market conduct ini.
Biar karya di Jakarta, biar hasilnya akan membuktikannya nanti seperti apa.
Nah, bagaimana menjelaskan approaching dengan visi child free dan konsep ini kepada orang-orang ini?
Dengan memanfaatkan mobilisasi resources.
Berarti selama 2010 ke 2013 itu apa?
Nah, ini kita kembali ke definisi dari yang namanya itu kedaulatan pangan.
COVID-19 berbayar. Direktur Jenderal Pencegahan dan Pengendalian Penyakit Kementerian Kesehatan,
Dari sejak awal emang udah sama-sama nggak pengen.
Jadi nafas Indonesia sendiri nafasnya cukup panjang ya.
Kali ini saya juga mencoba membuat potongan jenis lain.
Kalau anggaran tidak ada atau berkurang, tidak mencukupi.
Iya, maksudnya biar nggak berangkat gitu kan.
Kemudian di banyak tempat di, kalau saya tidak salah di Berlin.
Kemudian juga ada tanggung jawab pemerintah terkait dengan bagaimana memberikan angin segar terkait dengan harga.
Emang yang berjuang cuman bola doang.
Dan kami tentu BUMN sendiri kan kalau kita lihat sudah bekerja maksimal.
So at the moment, the estimates that we have from looking at who was in rental.
Menuntut pertanggungjawaban negara mengusut tuntas kasus tragedi kemanusiaan berat.
Tapi saya ikuti tanpa harus menunggu siapa kawan yang menemani saya gitu.
Mohon peristiwa ini jangan dibiarkan melewat tanpa dikoreksi.
Kita udah persiapan, maksudnya kita persiapan bukan asal persiapan gitu, bukan asal ya udahlah yuk kita ngelanjutin season yang kemarin gitu.
Usaba Sambah dengan sederet ritual sebulan penuh.
Karena ceritanya pastinya seru.
Kepada seorang ulama di
Datang protes itu kan tidak sama dengan menyerbu, membubarkan.
Lima negara anggota tetap tidak memveto.
Sampai pada akhirnya anak bersedia mengirimkan foto atau video sensualnya.
Karena harus disesuaikan dengan kebutuhan tiap-tiap pemerintah daerah.
Sebuah taman burung yang lokasinya dekat dengan arena bermain gravity cart. Prabowo Subianto.
Sehingga perlu ada membandingkan dengan yang lain.
Kini usaha kerajinan beduk, kentong, dan rebana sudah mulai ramai pemesan.
Terus menggunakan bahan pengganti.
Lalu, benarkah anggapan menabur garam di depan rumah efektif mengusir ular?
Masyarakat, bagian dari deputi.
Dilindungi karena ini juga hak konstitusi.
Bulan lalu, yaitu proses pemilihan umum.
Menjelang pertengahan November 2023 ini masih terus berlangsung.
Tapi ini hal yang menarik ya, Dok.
Dan rata-rata tidak terlalu parah ya.
Jadi juga menyediakan layanan yang transparan serta pengaduan yang aksesibel.
Seporsi jukut goreng di sini dibanderol seharga Rp6.000.
Kapas kami dapat dari Jawa, Bapak.
Mas Said kan keras banget ya mengkritik Pak Jokowi ya.
Karena pekerjaan saya maunya operasi yang harus 2-3 jam juga.
Nah, secara formal bagaimana sih wujudnya?
Walaupun sebenarnya kita ketahui bahwa saat ini jumlah yang probable Omikron itu sudah bertambah 11 ya.
Juga membuat otak berfungsi dengan baik untuk bekerja atau belajar.
Jadi mengidentifikasi anak-anak yang rentan.
Di Chuseyo sendiri sekarang udah punya berapa cabang branch?
Oh, masih di CLS, jadi latihan juga bareng sama yang main-main di Ubaya dong? Enggak?
For me, weaving and predominantly rope weaving plays a big part.
Nasdem dari awal langsung jadi koalisi.
Nah, sekarang saya mau coba challenge Mas Jo dengan Mas Reza.
Inform us that they're untrustworthy or what they're saying isn't to be believed.
DKPP memerintahkan KPU menjalankan putusan tersebut paling lama 7 hari.
Itu kayak kita ngelahirin anak, dia disuruh berjuang gitu loh.
Jadi ini menurut saya sinyal yang baik sekali.
Indonesia juga belum melakukan pendekatan.
Dan tidak ada yang kemudian menjadi parah.
Yang tercermin dengan jumlah fatalitas yang menurun.
Tapi ruang hijau mungkin penting juga kan.
Jadi ketemu dengan saudara-saudara, kalau kita bisa apresiasi lah ketemu saudara-saudara.
Ini yang kemudian membuat beberapa relawan melakukan pengaturan lalu lintas yang di sekitar Sumberwuluh ini.
Karena sama juga seperti kita, Kasunanan Cirebon dan sebagainya ya, Surakarta.
Itulah yang akan bisa menurunkan harga.
Jangan lupa follow akun media sosial kita, Ran.
Pak, ketika Indonesia sudah menyatakan sikap
Orang Jawa menamainya rambak.
Pemberian vaksin COVID-19 rencananya menjangkau 181,5 juta penduduk dan dilakukan dalam kurun waktu 15 bulan. Reza Ramadan, Urip Handoyo,
Dan kita yang aman itu artinya.
Berarti ngeganggu banget dong form lu di lapangan, enggak? Atau enggak?
Sosial, politik, dan juga pribadi. Dr. Darren Coppin menjelaskan berikut ini. When misinformation or fake
Kita habisin buat cari jam terbang di Ubaya kayak gitu.
Ada Vietnam, ada Kamboja, ada Myanmar.
Nah, kenyamanan nih, hatinya ke yang mana gitu.
Koitop ketemu sama Mas Azrul waktu itu.
Maka terhadap perkara disimpulkan cukup bukti sehingga terhadap beberapa saksi yang melibatkan ditetapkan sebagai tersangka dengan rincian sebagai berikut.
Di ASG. Nah, terus dipegang, terus ya udah kan chat, tiba-tiba tuh chat nggak ada kok, nggak tahu ada apa. Terus ya udah nanya ini tuh sampai juga ke omongan tentang UPH.
Kan sebenarnya ada lucu nih.
Yang ketiga adalah kerja kerja mesin partai, itu tidak bisa dinafikan.
Baik, Pak Muhroni, Ketua Koperasi Warteg Nusantara, terima kasih Pak.
Berkeliling ketiga negara seperti Korea, Jepang, dan Tiongkok dalam satu hari.
Semoga programnya berjalan dengan lancar.
Ya, masih ingatkah Anda konser musik terakhir yang Anda saksikan dan perasaan senang saat konser musik tersebut diselenggarakan?
Aku karena aku pernah ada di posisi yang ya bukan siapa-siapa gitu ya.
Karena bagaimana orang 10 menit itu sudah bisa point to point. Ya.
Kalau cabai sebenarnya bisa.
Eh, kenapa lu gak balik ke Soverdi lagi?
Ternyata sarapan justru menjadi waktu makan yang sering terabaikan bagi kebanyakan orang.
Penglihatan dan penilaian mereka tentang PKB.
Bahwa hasil yang ditetapkan itu diproses.
Pemungutan suara melalui telepon juga tersedia bagi mereka yang berada di Antartika.
Itu lebih kurang 2 minggu, Mbak, setelah dikosongkan, setelah dipaksa harus dikosongkan.
Untuk mengidentifikasi postingan yang mungkin berisi informasi yang salah atau juga disinformasi.
Adalah seorang fisioterapis di Inggris.
Kenapa memilih warna cat biru ini, Bu?
Tidak terjadi pembiaran misalkan.
Nah, pertama tangan kita harus dipastikan bersih.
Dan sholat Idul Fitri bersama nih Pak, ada tradisi nggak Pak yang biasanya sebagai umat muslim yang
Namun aktivis dari Greenpeace, Wahana Lingkungan Hidup Indonesia atau WALHI serta Save Our Borneo mengatakan
sembilan puluh tujuh kan berarti kalo misal pon yang tahun lalu maksimalnya sembilan puluh dua berarti yang akan datang kan sembilan puluh delapan kan karena event empat tahun
Seru banget sih Mbak, apalagi kan gak percaya gitu bisa melayang.
Manakala kubah lavanya semakin lama semakin besar.
Hari ini adalah sebuah momen yang sangat penting dalam sejarah kita.
Nah, proses pemasangan kulit juga masih dilakukan secara manual.
Mengingat pertambahan jumlah kasus kriminalitas di Indonesia semakin bertambah.
Sekarang dibatasi 1 kilo, setengah kilo.
Karena kemarin juga CLS mutusin buat nggak lanjut kan, vakum gitu.
Semenit dari semenit lu bisa jadi 2 menit, 2 menit bisa jadi 3 menit, seterusnya, seterusnya, seterusnya kayak gitu. Ya, betul. Betul, betul.
Sebagai salah satu potensi ekonomi.
ini adalah rumahnya yang nggak boleh dikasih ke orang lain gitu maksudnya
Saya misalnya meng-underline bagaimana hilirisasi.
Metode pembersihan diri di tempat pengelukatan yang berlokasi di Gianyar itu bersifat personal.
Misalnya kalau mereka di groom, mereka diancam dan lain sebagainya.
Rasanya enak, waffle-nya crispy, terus ada es krim sama krimnya ngeblend.
Berarti 3 tahun tuh kalau 6 semester tuh.
Itu salah satu upaya untuk mengatasi keterbatasan tadi.
Jadi fungsi utamanya akhirnya tidak terpakai.
Masih bersama Insight with Desi Anwar, saya ditemani Koordinator Nasional ECPAT Indonesia Ahmad Sofyan.
Jangan sampai tangan teriris pisau.
Sehingga tidak perlu ragu gitu ya kemampuan anak-anak U23 ya.
Mudah-mudahan tidak terlalu gawat ya, itu banjir dan juga apa.
Tantangannya cukup besar bagi pemerintah.
Dan ia ingin dana tersebut dimasukkan ke dalam fasilitas infrastruktur perumahan nasional.
Proses pencucian dilakukan secara manual di tempat besar berbahan keramik ini.
Sehingga data yang dari daerah ini tidak bisa luwes begitu untuk bisa masuk.
Kanker paru walaupun juga rokok jadi penyebab utama.
Sehingga kemudian ketika ada
Kalau di Daniel sendiri yang pernah tahu, yang pernah lihat.
Sambelan Mak Yeye sendiri buka sejak tahun
Tidak terlalu ramai seperti tahun-tahun sebelumnya karena memang kebanyakan dari masyarakat memilih untuk melakukan atau SPT, melaporkan SPT tahunan melalui website DJP online.
Kalau saya tidak salah ini dari 1818 ini Pak kejadian ini pertama kali.
Diketahui bahwa plate itu isinya ada sekitar 96 dan kalau dimuat cuma 2 atau 3 atau 10, 15, maka sisa plate-nya ini akan terbuang.
Ini pun tuh kan ya banyak yang melesetin gitu.
Itu juga jadi pertimbangan nggak sih, Mas Kay?
Aman itu bagaimana Anda.
Di samping mengakui pemikiran dan perasaan Anda.
Pengemudi yang tidak mau disebutkan namanya.
Mungkin bisa Mbak Rono jelaskan.
Nah, untuk membahasnya sudah bersama saya melalui sambungan virtual Tungkot Sipayung, Direktur Eksekutif Palm Oil Agribusiness Strategic Policy Institute atau PASPI.
Jalan protokol. Banyak pengemudi bentor di Kota Makassar awalnya merupakan pengemudi becak. Namun
Warganet lantas geram karena menganggap perbuatan tersebut tidak etis.
Terima kasih kepada Pak Mawardi.
Jadi jangan bersandar di railing dan tetap jaga keselamatan kita.
Saya enggak ini, jadi saya juga pikir, aduh ini.
Lalu sebenarnya efek dari awan panas ini seperti apa, Mbak Rono?
Itu akan memunculkan apa istilahnya itu?
Jelaskan, sejak kapan Rumah Sakit Indonesia di Gaza ditempati oleh IDF?
Dalam prolegnas yang sudah dibahas pada hari ini Kamis 16 Mei di Balik DPR.
Dan plotnya juga yang belum pernah kita lakuin sebelumnya gitu.
Termasuk juga memang ada satu apa biaya-biaya produksi pertanian ini juga mulai meningkat ya.
S per 3. Mudah-mudahan itu.
Akan dibahas di ruang partai.
Kemudian mungkin saja itu bisa memberikan apa moral pressure sebetulnya ya.
Tolong dinas terkait untuk bisa nggak.
Bagaimana memenangkan Prabowo Gibran kemarin.
Itu sebanyak 236.941.
Seperti bagaimana si kota itu melayani pelayanan publiknya tadi.
Dan juga di sebelahnya Mas Kay ada Mbak Devi. Jadi Mbak Devi Rahmawati adalah pengamat sosial dari Universitas Indonesia.
Dalam peristiwa itu, kelompok penggeruduk yang dua di antaranya membawa senjata tajam melakukan tindak kekerasan hingga menyebabkan dua mahasiswa terluka.
Terus ada orang di sini, "Eh, ini ngapain lo?"
Kemudian ada Nyono Suharli.
Emang aturannya begitu atau lu nggak tahu tuh posisinya?
Di 2016 tuh. Eh, iya 2016.
Kemudian tinggi dengan minimum 120 cm.
Belum lagi ditambah lagi si pihak yang memberikan pinjaman, pihak bank juga mulai khawatir.
Pak Warji buka jaket kan?
Kalau 10.000 permintaan pasar diberi 5 atau 8.
Karenanya, proses pembuatannya terbilang lama.
Apakah ada yang sesuatu yang menyebabkan kemudian First Nation people tidak
Secara berkala dan berkesinambungan terhadap seluruh penyelenggaraan telekomunikasi.
Dari situlah latihan seminggu 3 kali, sore habis sekolah gitu kan.
Terus nggak boleh ibadah.
Nah, sekarang alhamdulillah jadi banyak yang ini yang apa yang satu.
Di antara seluruh provinsi di Indonesia.
Kalau misalnya nanti sudah pensiun dari dunia K-pop ya, sudah pensiun dari idol, mau ngapain?
Karena faktor usia, kini pengemudi becak beralih ke bentor. Situasi kan dulu banyak becak, sekarang.
Thailand. Gak ada takut-takutnya dia.
Di sejumlah titik ini bisa terus dilakukan.
Dengan 2/3 kita isinya air.
ASN yang memang tidak sesuai kompetensi.
Semakin tinggi tingkat partisipasi.
Tahun 2012 mungkin ya, kalau nggak salah ya.
Yang semua ditakutin ya itu aja satu kebakaran.
Sebagai Menteri BUMN, beliau itu bersama PTPN Holding ya.
Hasil panen dari kebun pribadi dan menjadi ragam kuliner yang bisa dinikmati banyak orang.
Basis atau kantong elektoralnya Anies Baswedan.
Oh, itu mereka mengancam kita.
Ya, nomenklatur dari DKI menjadi DKJ.
Dan kita nggak bisa temukan tenganan.
Seperti itu. Terus akhirnya ntar mereka muncul insight sendiri.
Menurut hemat saya, konflik akan amat sangat besar potensinya.
Nah, tentunya kami juga tidak mau banyak mengganggu kerja kerja sebagai menteri profesional.
Dan memang penjualannya sangat bagus pada saat itu ya.
Pertanyaannya adalah apakah selama ini ada yang salah atau yang masih kurang di dalam pemerintah atau masyarakat Australia?
Maka kita akan terlindung gitu loh.
Kalau kamu atau pasangan.
Daripada kalau referendum ini menerima gitu, vote-nya yes begitu, apa dampaknya gitu.
Kan kemarin-kemarin kan kritik keras nih kan. Tapi akhirnya.
Saya kira kalau kita lihat sekarang hari ini.
Karena masih memiliki resiko terpapar dan fatalitas yang tinggi.
Presiden terpilih Prabowo Subianto disebut akan menambah jumlah kementerian menjadi lebih dari 30.
Misalnya ada satu keluarga yang belum ditemukan sampai siang ini ada sekitar 15 orang.
Loh kan karena kalau bicara.
Lu sendiri emang gak ada.
Dan itu cara menurut saya yang paling bagus.
Nah ini kalau dulu zaman Pak Harto itu intensifikasi.
Dihadapi oleh Pemprov DKI Jakarta.
Kalau harga tergantung besar kecilnya, harga variasi.
Masuk ankle itu adalah sendi-sendi yang harus sering.
Waktu di SMP masih main buat Porda Bali.
Kalau lahannya itu segitu-segitu aja.
Kurang pasti. Pas aku lompat, ada orang masuk di bawah.
Terkait dengan masalah terorisme seperti itu.
Berikut kami hadirkan datanya untuk Anda.
Baik dia memperberat penyakit komorbidnya.
Karena ini memang kita desain.
Tapi kita bisa merasakan sensasi berlibur ketiga negara tersebut.
Dia cukup rutin menonton berbagai macam pertandingan AFC U23 ini.
Jadi termasuk juga kawasan Kuningan malah.
Seperti yang saya tuliskan kepada pihak CNN Indonesia yang menghubungi saya tadi.
Jangan sampai Pak Mentan dan jajaran udah produksi banyak, kemudian nggak diserap.
Main Bhayangkara ya, pasti itu. Iya. Tapi
Nafkah dan oleh karenanya harus didengarkan dan dituruti.
Nah, Kementerian Hukum dan HAM ini belum ada kebijakan soal.
Apakah mereka punya orientasi seks pada anak anak atau tidak.

Ya, makanya kita meminta adanya kajian ulang ini.
Kemudian BPKP juga ya.
Kalau menurut saya itu sependek yang saya tahu ya, ketika ada kasus seperti itu tuh sebetulnya bukan pembubaran loh, Mas.
We're driven to eradicate that uncertainty, so we search for answers.
8 km dari tempat pemungutan suara pada hari pemungutan suara itu.
Karena di dalamnya ada kandidat anaknya.
Mas, kami tidak akan bisa berbuat apa-apa.
Mungkin itu yang paling signifikan ya.
Itu pertama ya, keyakinan saya.
Kini Mehdi juga mulai berinovasi pada hasil pertanian miliknya menjadi produk-produk olahan makanan sehat.
Setiabudi 1 sendiri mulai tanggal 30 hingga 31 memang terlihat cukup ramai.
Hal itu diperbolehkan oleh Uber, Menulog atau DoorDash.
Dalam wawancara bersama Jeff Benjamin dari Forbes, ia menyampaikan sebagai pecinta makanan manis, croffle menjadi pilihan favoritnya.
Yang kompetisinya dibubarin duluan tuh waktu itu kan.
Jadi bumbu merah ini adalah campuran dari pasta tomat, kemudian kapulaga, jahe, dan beberapa rempah lainnya khas Maluku.
Kini permintaan untuk kebutuhan rumah tangga pun meningkat.
Lantas, apa solusi dari pemerintah?
Jadi kita pasti tertarik. Orang tua pun menekankan, mengajarkan gimana itu perang pandan.
Pak Windu, Pak Menkes sudah mengatakan bahwa memang lonjakan kasus di beberapa negara.
Tadi Kak Arief ngomong gitu tuh kerasa banget sih pasti.
Namun nanti kami bisa bertanya-tanya terkait dengan kronologi pasti dari kejadian ini.
Sehingga kalau dikatakan persiapan tidak maksimal itu salah, itu diluruskan.
Dari 8 korban yang hamil, melahirkan 9 anak.
Bertepatan dengan momen libur Natal dan juga Tahun Baru yang berpotensi meningkatnya mobilitas masyarakat.
Jadi kadang-kadang ada juga angka di bulan Juli 2022.
Ya, memang kami juga mendapat input dari berbagai ekosistem telekomunikasi di Indonesia.
Jadi ada percepatan juga untuk waktu pilkada.
Semua yang terlibat dicatat sebagai bagian dari perjalanan sejarah Indonesia.
Ya udah, nah waktu itu ada coach, ini coachnya Scorpio. Itu kan aku pernah dipegang sama beliau tuh, sama coachnya Scorpio itu, Mas Budi.
Satu, kita akan menambah budget yang begitu besar ya untuk bahan makanan.
Bagi para pencari kerja dan kesehatan sebagai imbalan atas dukungan mereka.
Ketika perempuan sebagai orang yang punya otoritas.
Itu nggak ada yang orang keluar pada saat itu gitu, banyak yang sakit.
Oh, 3 berarti sekarang lahiran 2000 berarti ya koko lu?
Adopsi resolusi Dewan Keamanan PBB.
Oh ya, disarankan untuk memakai celana panjang dan baju lengan panjang ya.
Kita bisa melaksanakan dengan harga 495.000 dan 525.000 ya.
Kan berarti otomatis yang kiri kan numpang badan lu semua tuh.
Lalu Anda melihat bagaimana dengan kondisi di tanah air seperti saat ini?
Saya nggak pernah menyarankan karena itu menjadi satu problem utama juga pada kasus-kasus yang dia kasus sendi ya.
Mereka senang akhirnya memulai beberapa.
Di saat ya itu berangkat sekolah ataupun kerja ataupun kuliah.
Yang ini kalau kita nggak segera.
Apakah konser virtual itu sejauh ini bisa menghasilkan pundi-pundi yang lumayan membantu lah.
Dari kartu kuning yang pertama itu juga kami bertanya-tanya gitu.
Produksi arang batok kelapa biasanya dilakukan hanya dua kali dalam seminggu.
Saat ini pihaknya masih melengkapi persyaratan.
Dan juga tingkat kriminalitas bisa ditahan.
Jadi memang dari petugas yang berada di lapangan sendiri menyebutkan.
Sehingga kemudian interpretasi banyak orang yang menganggap bahwa ini ada kejanggalan dan wasit berpihak kepada tuan rumah.
Itu karena Pak dihadapkan soal ini.
Selamat pagi, udah pada sarapan belum nih?
Banyak petani yang mungkin kurang tidak produktif atau tidak memiliki lahan yang cukup atau yang mereka mungkin tidak bisa membayar pupuk dan lain sebagainya.
Dalam menjalankan usaha sayuran organik,
Tidak kalah seru, tarian sambil memainkan api yang dipadukan atraksi melintasi.
Korban ditemukan dalam kondisi yang hangus karena terbakar abu vulkanik dan ditemukan tepat di sekitar abu vulkanik yang ada di Desa Sumberwuluh.
Produksi KRL dari Tiongkok bakal memakan waktu 13,5 bulan.
Sebenarnya pemimpinnya itu harusnya patut kita review gitu ya.
Jauh dari panen raya itu sehingga stok gabah ini kan di tingkat petani kan pas mulai berkurang ya.
Berarti kalau setelah ini mungkin banyak yang berpikir untuk mendirikan kedai kopi bertema K-pop gitu ya, yang
Hari ini Anies pamitan kepada warga ibu kota.
Namun, ini bukan robot anjing biasa.
Apalagi sekarang ini musim hujan.
Iya, PP itu keluar kan harus menyesuaikan dengan undang-undang yang ada.
Tapi justru apa ya, kita tuh bisa loh jadi cycle breaker gitu.
Kalau sudah luka berarti ini liang telinga kita tidak steril.
Ya soalnya lu tadi ngomong juga di UI sama di UGM ya, nggak mau di Undip itu nggak mau ya Undip ya?
Karena teman-teman saya emang udah tahu saya, jadi nggak terlalu aneh sih gitu.
Kalau menurut Bapak sudah optimal belum dari
And I realized after 1.5 years of long COVID.
Ada perubahan-perubahan kebijakan. Iya.
Kemudian juga minyak goreng, beras. Nah, ini berarti kita bicara warteg nih bisnis yang sangat fragile terkait dengan harga komoditi ya Pak ya.
Yang harus dilaksanakan oleh remaja putri.
Sebenarnya di gedung Transmedia ya.
Yang sekarang ini betul-betul ya tidak hanya masalah seni budaya.
Kenapa bisa stoknya menipis nih, Pak?
Berdasarkan catatan Kementerian PPPA, kasus kekerasan seksual terhadap anak mencapai 9.588 kasus pada 2020.
Ritual ini disebut meperas-perasan.
Sebenarnya kalau masyarakat itu paham.
Dan jangan lupa untuk like, comment, dan subscribe.
Trismaster ya namanya ya, Ging ya?
Kemudian harapannya kan mereka diangkat menjadi PNS.
Ya, yang pertama adalah untuk kota-kota besar di Indonesia, kami melakukan yang namanya survei rapor trotoar.
Artinya komunikasinya tidak secara resmi begitu?
Gangguan metabolik, autoimun, dan keganasan tumor.
Nah, kemudian disampaikan oleh Pak Prabowo, ya silakan dipikir-pikir dulu, ini untuk kebaikan Anda.
Mungkin Bapak mau spill gitu rencana.
Sehingga nanti pada waktu masuk ke pabrik.
Mulai dari sate ayam hingga sate sapi yang dibanderol mulai dari harga Rp25.000.
Jangan sampai dianggap kita salah-salah kata itu bisa anak muda nggak.
Dan teknologi kita tidak bisa bantah gitu ya.
Kalau vaksin berbayar itu terserah, kami tidak mengatur.
Jadi saya berharap ini mereka-mereka tenaga honorer.
Begitu itu saya langsung jalan ke.
Sehingga memang jika dilihat dengan tahun-tahun sebelumnya belum pernah, saya selama tinggal di Korea pun baru sekarang ini mengalami satu hari mengalami dengan curah hujan yang sebesar itu dan terus-menerus.
Joko itu mewakili harapan orang.
Lalu apakah memang salah satu faktornya COVID-19?
Gubernur Jenderal David Hurley telah mengeluarkan perintah.
Kami sudah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia, Karmel Mursalim.
Sehingga para pengembang ini untuk memulai suatu proyek apartemen yang baru ini.
Lebih dari sekedar menyelamatkan satwa atau ternak,
Untuk memilah-milah mana yang kategori paruh waktu.
Itu kewajiban bagi warga kami supaya ingat betul jadi warga Tenganan.
And running, and then of course we need to wait for the returns, which is why we've
Tapi Kak, ini kalau misalnya ngomongin kultur olahraga sendiri, kalau di Jember tuh emang kental gak basketnya enggak?
Bahkan terlalu umum atau mainstream untuk disantap saat berbuka.
Nah, setiap stasiun ini terintegrasi dengan moda transportasi umum di wilayah tersebut.
Jadi dia memang sudah punya bawaan bakat karena dia kesulitan mengelola emosi.
Gue udah paling rajin buat tambahan.
Yang tidak boleh dia pakai untuk kepentingan partisan.